Jumlah bandros di Kota Bandung dibatasi. Setiap Sabtu Minggu ada 5 bus yang beroperasi dari 12 bus bandros yang dimiliki Dinas Perhubungan Kota Bandung. Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi pesawat Boeing 737 ini memiliki dua sistem otomatisasi.
Agar memudahkan penumpang dan berharap keuntungan lebih.
Berikutnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani menaikkan tarif pajak orang kaya.
Ya mungkin olahraga cuma buat inilah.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
Untuk sampai tujuan, mereka hanya mengeluarkan biaya Rp200.000 untuk 20 liter BBM.
Bagaimana penggunaannya seperti yang Mas Revo sampaikan.
Apa namanya, arahan dari Mas Menteri ya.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
Musim panas relatif sangat lama ya.
Coba kita demonstrasikan bagaimana.
Saya membuatkan semacam dokumenter biografinya gitu.
Jordan 8 playoff waktu itu yang ada warna-warni gitu.
Ini adalah EUREF Campus di Berlin, Jerman.
Perlambatan ekonomi kita sedikit, kan perlambatannya tidak banyak.
Kita kan terakhir kan itu kualifikasi.
jadi hubungan ini benar benar berbeda
Jadi ikan demersalnya ada, kemudian ikan karangnya.
Sebelumnya saya ucapkan selamat dulu nih ya.
Dan kerjasama banyak pihak.
Mas Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum PAN.
Yang membalaskan kesalahan bapa kepada
Masih di season 3 dan sekarang kita take di tanggal 12 September.
Tetapi kan Pak Presiden tidak menggunakan haknya untuk berkampanye.
3:1 sudah pas, sudah siap untuk diolah sebetulnya.
Gue impress banget sama Lukas soalnya waktu itu.
Tipe-tipe pemain yang kalau dikasih kebebasan gitu ya, dia bisa ngelakuin apa aja gitu. Jadi dia bisa bebas dan dia bisa menggila gitu. Kayak Kyrie mungkin contohnya kayak gitu kan. Ya Freddy List tipe tipe pemain.
Children, those sort of dominant icons.
Jadi itu bisa sekali dilakukan di atas kertas.
Jadi ini satu mes dua tim.
Telah bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono di Stasiun Harjamukti Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Selain dikenal dengan berbagai manfaatnya, terdapat juga rumor bahwa madu tidak boleh dipanaskan.
Rantai kecurangan yang hadir menyerbu dan mempersoalkan kejujuran dan keadilan.
Biar sorenya itu kita bener-bener fit gitu, Bu.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Ibu Dewi, apa kabar? Sehat?
Tapi kalau kakak nanya saya papa pernah juara kan kakak tahu sendiri gitu.
Karena ya pressure-nya sih, Mas.
Anda bisa bayangkan ya, bagaimana aktivitas pun akhirnya terhambat.
Jadi rasanya itu walaupun tidak berdasarkan riset.
Saya suka kopi hitamnya, ya, karena saya peminum kopi yang betul-betul kopi.
Kalau kita tarik ulur ke belakang.
Pihak Shopee Lazada tahun lalu kita undang, kemudian langsung Shopee dan Lazada menutup cross border produk-produk impor.
Mereka yang sudah selesai menjajal rumah hantu tak dapat menutupi keseruan.
Dan perkiraan sekitar 274 juta dolar.
Between 18 to 23% in terms of the office.
Ya, ini ada STB atau set top box dan juga ada antena digitalnya.
Gimana perasaannya memenangkan penghargaan Platform Prize?
km dengan waktu tempuh 25 menit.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
Nah, apa kita mau gitu lagi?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
Kalau kita menyoroti dulu kasus di Serpong, Anda melihatnya apakah ini dilatar belakangi punya backingan?
Ada bisa melalui langsung antara federasi.
Dari tingkat ringan, sedang, sampai berat.
Untuk mengobati sedikit rasa kangen dengan makanan-makanan khas di bulan Ramadan gitu.
Sementara satu kaki lain berjalan dengan cara diseret.
Beliau mengapresiasi, menghormati keputusan personal Pak Mahfud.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
Ya, human interest gitulah. Jadi misalkan gue ada temen gue wedding.
Tapi diimbau untuk beristirahat di exit tol terdekat.
Nah itu kan masalahnya sebenarnya kalau menurut Abo kan masalahnya ya kembaliin ke liga kan.
Bersatu dan ini virus ini harus di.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
Itu aja sih saya melihatnya, tidak ada urgensi.
Melainkan ia memukul diri dan berkata.
Kemudian juga orang Jawa itu jangan lupa tetap nguri-nguri budaya.
Jadi kami sampaikan dalam rilis bahwa penyidik sudah melakukan pemeriksaan terhadap 28 saksi.
Trigger-triggernya itu seakan-akan simple.
Nah, jadi kalau kami perkirakan memang tiga
Ya, Bangka juga sebenarnya yang pas lagi masuknya Erga ke Satya Wacana kan sebenarnya itu udah mulai makin naik lagi ya Bangka ya.
Selalu cek berkala selang bensin atau oli untuk mencegah terjadinya kebocoran.
Tapi kalau asinan Pak Sabur berbahan utama jagung bakar yang dipipil dan irisan mentimun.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
Walaupun banyak saingan, tetap kalau yang dulu mah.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
Banyaknya pengusaha kue kering di kampung ini tentunya menimbulkan persaingan.
Bayangkan kalau 160 triliun itu dikelola secara pentahelix tadi, 160 triliun itu bisa untuk membuat alat-alat canggih di Indonesia.
Bahkan kemudian usia atas 18 tahun untuk bisa mendapatkan vaksinasi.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
Persiapan timnas di SEA Games kali ini.
Untuk Indonesia sudah pernah mengatakan bahwa.
Ada pembenahan lah ya di.
Mengantisipasi arus mudik Idul Fitri 2022.
Nah, karena itu saya juga tanggal 5 Juni ini akan bertemu dengan tim pelatih dan seluruh pemain.
Helm ini bukan helm pertama gue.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
Baik, Mas Vicky, kami ingin konfirmasi kembali apakah larangan tersebut sudah diterapkan di lapangan?
Ya, setuju sih. Apalagi kita ngelihat yang PON kemarin, Bo ya, Bangka Belitung.
Yaitu dengan cara dikukus lalu kemudian dibakar menggunakan torch.
delapan ratus dua puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima atau delapan ratus enam belas seribu satu ratus delapan puluh delapan tiga ratus dua untuk whatsapp dan telegram
Ditambah lagi kalau kita bicara mengenai.
Salah satu hal yang menarik adalah kita bicara mengenai awal dari bagaimana Xi Jinping di 2013 ini menginisiasi adanya BOR.
Kemudian nantinya akan ada 434 perjalanan perharinya terbuka untuk umum.
Cuman kan kalau drive-in kita lebih terasa dengar sound systemnya secara langsung gitu loh.

Jadi itu betul di segmen 3 tuh dia sangat besar sekali gitu.
Tak sekadar memutar lagu-lagu yang populer seperti Melayu,
Karena tanggapan publik itu cenderung rendah terhadap postingan-postingan yang diduplikasi.
Rawon menjadi salah satu kuliner yang tetap eksis di tengah gempuran kuliner internasional.
Batunya besar sekali, bisa mencapai 8 meter kurang lebih.
Kue ini kerap disimbolkan sebagai makanan pembawa hoki atau keberuntungan.
Bukan justru memberikan bantuan untuk memprolong war.
Supporter punya hak untuk mendapatkan jaminan keamanan dan keselamatan gitu kan.
Ya kurang lebih 17-18 gayung lah.
Tapi kok sekarang anak-anak kecil sekarang nggak mengenal lagi produk dalam negeri.
Pada 7 Mei 2021 ini.
Tapi upah aktualnya silakan dibicarakan di bipartit masing-masing perusahaan.
Honestly, moving to Indonesia has been one of the best things in my life. I've loved it here.
Nah, jadi kita perkirakan memang di bawah itu.
Oke, tapi tujuan utamanya khusus yang Yayasan Konservasi Indonesia dengan hiu paus ini.
Baik di dalam keluarga maupun di dalam komunitas kita sendiri.
Mengingat ini usia mereka kategori masih di bawah dewasa begitu ya, di usia 17, kelas 12 SMA, apakah bisa dijerat pidana, Mas Reza?
Tapi ini kita cetak di workshop produksi, Pak. Kalau ini? Oke.
Sebenarnya sudah tidak ada limpasan, tetapi di stasiun Tawangnya yang masih karena depannya itu kan ada polder Tawang ini masih peres airnya.
Namun untuk penjualan di sekitar kawasan Bogor, beberapa warga menjualnya dalam kondisi matang.
Mulai bertransformasi jadi klub kenchi di Medan.
Jadi kan kalau gue yang kayak longgar itu malah nggak jadi nggak.
Apalagi nanti kepala negara yang hadir langsung.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Namun, semuanya berubah saat generasi ayah dan kakeknya sangat tergantung dengan pupuk kimia yang pada akhirnya merusak tanah.
Dede akan berkarir basket di luar Indonesia.
Bayangkan seorang pemimpin negara pun ketika masa Piala Dunia mereka akan mematuhi segala aturan yang berlaku.
Alih teknologinya, jangan sampai kita cuma pakai doang.
Tapi Girls on Track itu, sorry, program dari FIA atau?
Sehingga dia cepat untuk merehidrasinya itu segera.
Nah, salah satu yang menjadi keunikan dari pete-pete ini adalah
Di kuartal 4 saja ini saya rasa.
Toleransi erat antara umat Hindu dengan Islam di Dusun Kecicang Islam.
Karena dasar permohonan kami, pintu masuknya permohonan kami untuk menyatakan ada pelanggaran terukur.
Persoalan generasi stroberi emang kompleks ya.
Jadi ini yang harus kita lakukan.
Anda sedang mengikuti topik bahasan.
Isinya sama persis, hanya ada sedikit perubahan.
Setiap hari kita bisa ketemu dengan whale shark.
Kalau untuk tengah medis ya tentu saja itu harus dibuat, diatur dengan peraturan yang ketat.
Gue kecewa banget kayak, wah gila.
Tadi selama gas 3 kilo itu masih menggunakan sistem distribusi terbuka itu, Maggie.
Containing cultivated fat might be higher than a burger or a sausage that you buy.
Awalnya sih foto basket sih.
Kita coba jajal ya seperti apa gamesnya.
Dengan kampung di Victoria.
Ia mulai mengurangi gula tambahan dan menggantinya dengan pemanis alami dari buah dan madu.
Sementara SMP sebanyak 107 ribu peserta didik.
Bila keduniawian dan faktor badani.
Perpaduan rasa daging yang gurih dengan bumbu kopi ini sangatlah unik.
Saya tidak begitu mendengar audio Anda.
Menyangkut lokasi hotel karantina, Ketua Badan Promosi Wisata Provinsi Bali,
Dia ngepost kan di story, dia bawa email dia dapet.
Masyarakat yang ingin berinvestasi perlu mewaspadai lembaga investasi berbasis aplikasi.
Dan juga pengeluarannya sebesar itu juga.
Tentu dalam hal ini ya persiapannya adalah bagaimana menjaga suasana hotel yang lebih kondusif dan lain sebagainya.
Nah, cuman ada persoalan.
Dan terakhir kita ngobrol ya, Abo sama Ko Denny ngobrol waktu FIBA Asia Cup kemarin.
Ini turun yang saya catat dalam beberapa bulan terakhir ini sudah turun hampir 20% ini kan dalam 1-2 bulan terakhir ini.
Anda boleh saling mengetahui ya sesama pendengar.
Katanya Lukas emang apa bahasanya lebih.
Jadi saya percaya besok Cak Imin akan sesuai dengan karakter. Enggak.
Terutama ya gitu, yang membuat akhirnya engagement Prabowo dia bisa lebih unggul di pagi ini gitu.
Oke, setelah itu baru kita nasinya.
Jadi kita harus masuk 8 dari 10 kali tembakan.
Diversifikasi pangan ini sudah sekitar 30 tahun yang lalu juga sudah dimulai.
Menurut Ketua Panitia Khusus Air Minum DPRD DKI Jakarta, Pandapotan Sinaga,
Untuk memanfaatkan jabatan saya untuk keuntungan pribadi.
Dari awalnya 30 juta rupiah, kini hanya 15 juta per bulan.
Dan KTP elektronik dengan foto terbaru siap dicetak. Itu bisa berapa banyak?
Karena jumlahnya juga kecil, cuma berapa persen.
Mulai dari Darmaga Bogor ya, memberikan bantuan pangan untuk 21,3 juta.
Jadi penyebabnya memang karena curah hujan yang tinggi dan rob ya? Tidak ada tanggul yang jebol.
Karena kan mereka udah WNI, mereka juga udah berusaha lah, nggak gampang kan jadi WNI.
Ini menyebutkan bahwa pelaku berjumlah satu orang.
Jadi jika hukum Tuhan bisa diubah,
Namun penyebab sebenarnya masih menjadi misteri.
Saya melihat buruh apel itu ikut ikutan main politik.
Berangkat dari hal itu, ia pun mengkreasikan minuman manis yang lebih aman untuk dikonsumsi dan diklaim rendah kalori.
Sampai di boo kan terakhir-terakhir dia kalau udah menang tuh udah boo.
Karena ada gangguan pengosongan lambung itu pada pasien MAH.
Kemudian waktu itu kalah untuk.
Australia Post juga telah mengajukan permohonan kepada Komisi Konsumen dan Persaingan Australia ACCC untuk menaikkan harga perangko.
Yang memang betul betul bisa memberikan proses verifikasi dan juga filter yang kredibel.
Untuk bertanya ke Capres nomor urut 2.
Tingkat kesulitannya juga dapat disesuaikan dengan kemampuan kita.
Atau jadi owner kayak atau jadi manajer atau apa pun pengen.
Namun ia tak menjawab gamblang soal konfirmasi kehadiran Presiden Joko Widodo.
Itu belum boleh untuk jalan umum.
Mereka menunggu lama sekali, dan kemudian suara pertempuran terdengar semakin jauh sampai akhirnya semuanya tenang.
Nah, kalau DP itu berapa persen idealnya?
Baru dia gunakan untuk misalnya mengupgrade sesuatu.
Kalau yang kendaraan Anda yang dikirim dari Jakarta, misalkan ke daerah tujuan Anda,
Ya, ini sebenarnya cara-cara biasa ya untuk mengikat koalisi itu.
Mau kita mau main 3 kali kita di seri ini ya udah.
Bahwa menjauhkan kita dari dokter merupakan akibat dari kurangnya dukungan dari Medicare.
Karena kita juga punya prinsip, eh bukan prinsip sih, punya konsep kayak menjelajah rasa dari berbagai tempat.
Langsung melaksanakan aktivitas sehari-hari.
Berapa gitu. Iya. Karena kalau habis.
Beberapa pedagangnya pun masih bertahan hingga saat ini.
Harga per buahnya hanya Rp1.000 saja.
Jadi masih beberapa untuk stasiun LRT ini masih terbilang.
Berlakukan juga untuk produk produk import itu.
Atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Saya membayangkan bahwa penganiayaan yang sedemikian brutal merupakan ekspresi luapan perasaan yang negatif.
Salah satunya misalnya after sold direct payment.
Adapun pernak-pernik yang telah diproduksi Sukma adalah magnet kulkas,
Nah, di situ dari situ biasa saya bikin kayak, oke, ini musik temponya mau seberapa dulu nih.
Karena itu jadi trending topic tadi malam.
Jadi menurut saya Mbak, jadi pemanggilan pemain-pemain yang baru.
Yang berkepanjangan di Victoria.
Dan apa ini kan kita sebut sebagai rumah ya.
Kalau di masyarakat Korea Selatan memang apakah juga memiliki kepercayaan yang hampir sama dengan masyarakat Tiongkok atau bagaimana?
Kita dari sini kita olah ke jualnya ke pengepul, ada pengepulnya.
Kalau bicara survei saya nggak bisa bicara banyak ya, karena kan profesi orang lain.
People are still shopping and clicking with their fingers in great abandon.
Setidaknya ada lebih dari 900 kejadian banjir.
Kemudian juga apa saja yang sudah dilakukan oleh pegawai ini harus menjadi tolak ukur lainnya dalam menentukan apakah seseorang ini lolos atau tidak lolos dalam suatu tes.
Untuk bisa sustain sebagai suatu entitas ya.
Ngirim video tentang dirinya, tentang cara bermainnya dia kan.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pakar hukum tata negara Bivitri Susanti.
Berkreasi sesuai imajinasi, hingga belajar teknik menggambar dan mewarnai.
Yang bersangkutan Baru saja baru.
Jadi misalnya kalau di China, saya sendiri tinggal di Beijing, di ibu kotanya, itu misalnya dalam satu apartemen.
Kenapa kok Gaza di apa namanya sama Prabowo dilihatnya seperti itu gitu.
Ke ban. Sama nanti jangan lupa kalau misalkan perjalanan jauh untuk cek surat-surat Anda supaya kita aman selama
Kalau misalnya habis di blow tuh naik mas segini.
Pemenangan nih, tim pemenangan kayaknya. Iya, mungkin agak maju dikit nih. Agak maju.
Ketika beternak tikus putih dan mencit.
Lester sama Jawato rencananya kalau nggak salah ya ini ya.
Taunya juga dulu di Aspak ya. Iya.
Ya ada juga, ya maksudnya ada customer gitu, ada anaknya.
Ketika flora normal usus itu komposisinya berubah,
Ahli gizi Rita Ramayulis mengungkapkan coklat memang mengandung senyawa triptofan dan phenylethylamine.
Telah disiagakan di lokasi banjir untuk membantu warga.
PC memberikan profit lebih besar dibandingkan game mobile dan konsol.
Di mana mungkin untuk lansia Risti kami juga ada satu deteksi dini.
Mohon berkenan memberikan jawaban.
Di sebagian besar negara bagian dan teritori.
Yang paling gue inget tuh pas Prastawa main jelek banget lawan Malaysia.
Apakah sudah ada pernyataan dari PT KAI terkait dengan hal ini?
Nggak cobain gondola atau kereta gantung?
Nah, bukan masalah kesalahan di produksi, bukan masalah yang lain.
Mungkin sebagai penutup dari keseluruhan bahasan dari topik ini, apa yang pendeta bisa bagikan kepada kita untuk ya menyiapkan diri lah.
Ini nilai investasinya mencapai 1,2 miliar US dollar.
Dan Partai Kebangkitan Bangsa yang juga memperoleh suara di atas threshold 4%.
Pengerjaan satu kain dilakukan oleh 42 pekerja.
Seporsi besar berisi nasi putih beserta lauknya dengan daging steak yang sudah dipotong-potong ini dijual seharga Rp159.000.
Supaya Indonesia lolos di babak berikutnya.
Dalam hal TPPU sebetulnya dealer mobil itu kalau ada transaksi 500 juta ke atas atau mencurigakan harusnya lapor kepada PPATK.
Bahan baku juga naik, gabah.
Misalnya kita ngomongin soal lapangan pekerjaan tadi, sempat disinggung.
Ketika seseorang sudah terbiasa menggunakan kekerasan sebagai bentuk penyelesaian masalah.
Itu bisa dilakukan secara cepat.
Seperti dua kali tes swab PCR dan karantina.
Mengandung makna di setiap helainya.
Jadi pemerintah Denmark memang seperti saya sampaikan tadi.
Tidak mengalami perubahan dalam fungsi pembuluh darahnya.
Nah, sekarang yang mau kita kejar upah minimum apa upah rata-rata gitu.
Kita bisa lihat di situ. Yang kedua, sistem pengawasan selama ini dilakukan oleh Kominfo.
Terus ada tarian tradisional juga.
Biasanya 5 liter air tape membutuhkan waktu 1,5 jam sampai 2 jam.
Alhamdulillah memang seperti yang tadi disampaikan bahwa pada Rabu malam kemarin.
Ya, inilah blok ikan, salah satu yang menjadi identitas Pasar Pabean.
Saya jadi penasaran nih, apakah kaum milenial yang tidak bisa lepas dari dunia maya ini beneran pernah atau masih memiliki akun kencan online?
Rekomendasi sarapan pertama saya ada di kawasan Gondangdia.
Kita main setim pun waktu itu cuma di Aspac dulu sebentar, itu juga jarang main bareng.
Tapi menurut gue ya.
Anggarannya kah, manpowernya kah, atau apa yang kira-kira memang menjadi hambatan tersendiri?
Tapi waktu itu sejujurnya lu ada interest ke ITHB enggak? Enggak juga sama sekali?
Ingin ku melangkah menuju ke sana.
Sehingga compliance-nya lebih, artinya kepatuhan subjek itu lebih tinggi.
Jadi kita udah main lama juga, udah main lama di IBL.
Tapi sebelum saya akan menyantap makanan-makanan ini, kita akan lihat dulu proses bikinnya.
Apakah secara beda-beda negaranya beda gitu kan?
Tambahan dari 133 kita tambahkan ada 65 produk yang akan masuk di dalam list ini.
Bolden gitu, kayak Vincent lebih nyaman sih kalau gue ngelihatnya ya. Cuman.
Nah, mungkin dari situ Allah tidak tidur ya.
Turunan bakatnya sih udah ada pasti.
Misalnya kita punya Remdesivir, kita punya Favipiravir.
Itu mungkin kesempatan untuk mendapatkan virusnya lebih sedikit.
Terus itu bisa lebih cepat dicerna, terus mengulang-ulang tadi medianya.
Kita akan menyusuri Sungai Cijulang dikelilingi dengan panorama yang sangat indah, yaitu pohon bakau dan juga pohon nipah.
Berarti nggak ada satu orang yang misalnya lebih unggul karena emang sudah lebih lama pegang pegang senjata gitu. Iya, belum tentu juga.
Nah, ini ada faktor seperti itu.
Namun masjid itu kebanyakan memang dari Middle East, dari India.
Aja. Kita lihat nanti ketika.
Tapi gue malah agak amazed sama mereka yang
Punya shooting home sendiri gitu.
Eits, tentu tidak afdol kalau tidak menyantap kerupuk mie kuning dengan asinan khas Bogor yang asam dan segar.
Komoditas lain yang juga mengalami kenaikan adalah sayuran dan bumbu-bumbu.
Demandnya sementara meskipun tinggi tapi tetap terlalu.
Di bidang gue bola basket selama gue masih bisa.
Inilah home base dari masing-masing tim gitu ya.
Pak Ade, bagaimana kemudian perspektif dari Anda?
Siapkah kita dengan kedatangan Yesus yang kedua kali?
Atau jalan masuk untuk memberikan kejutan.
Mau 1.000 orang yang melaporkan soal adanya rumah judi.
Artinya tadi pemimpinnya udah ngomong soal menerima dan menghormati, harusnya juga diikuti.
Dan di laman resminya, Danacita mendeklarasikan diri sebagai platform pinjol dengan solusi pendanaan bagi pelajar.
Karena kan kegiatan mereka itu pasti ada kontribusinya kepada GBK.
Dan perusahaan rintisan di bidang energi, mobilitas, dan keberlanjutan.
Di tengah saat ini saja sudah terjadi banjir yang sering terjadi tiap semakin meningkat ya.
Hukum juga seperti cermin, para sahabat.
Nah, meski begitu, dinding roster memang baiknya digunakan sebagai dinding hias dan bukan dinding utama.
Ini hanya memang pelaku anak-anak yang mengakses konten negatif.
Iya, dan tapi kan mereka most of them come back.
Atau dari memiliki perbedaan tetapi kemudian berada dalam satu perahu kembali.
Oh, udah 2 tahun berarti lu mau bisa ngedang ya, hebat juga lu. Tinggi berapa lu tinggi?
Karena kan kita butuh ya transfer of technology, tapi transfer of knowledge juga.
Mulai dari pukul 18.20, kita serasa dibawa nostalgia karena menghadirkan legenda anak Indonesia.
Kalau melalui jalur hukum dalam rangka untuk pengembangan.

Dan mengotori alam atau objek wisata yang dikunjungi.
Itu harusnya jadi PR besar buat dia sih.
Nah, jadi kalau kita tahu bahwa AstraZeneca kan sudah nggak ada lagi di Indonesia ya sejak terakhir itu pertengahan 2000.
Cuman lebih kepada ngumpul sama teman-teman aja.
Tidak gusrak-grusu gitu sih.
Karena sayang banget sih maksudnya di Jawa Timur, apalagi di Surabaya, Bu.
Dengan latar belakang track record beliau yang udah sangat luar biasa.
Posko desa dan posko kelurahan akan mengatur dan melakukan pengawasan.
Cawapres siapa baru kita tentukan. Oh gitu.
Alasan utamanya karena lebih murah jika dibandingkan menggunakan sepeda motor.
Tetap bebas dari ikatan apa pun.
Hanya ada sedikit pergerakan dari pemerintah federal.
Sebagai siklus yang tidak terhenti.
Setiap hasil panen langsung disetorkan ke koperasi dan dicarikan pasar.
Boleh di sintetis boleh, kemudian.
Jas yang digunakan kemudian kemeja yang sama antara Anies beserta Caimin seperti apa, Pak Silih?
Kalau itu dijawab saya bisa jelaskan.
Ini menjadikan Sosrowijayan sebagai kampung internasional pertama.
Emang apa tuh kalimatnya yang nyalainnya gimana kira-kira?
Biarlah ku bernyanyi.
Cuman ada beberapa guru kayak, wah nanti di blacklist nih, wah nanti ini, ini. Nah, Nah kayak gitu ada beberapa guru.
Duluan gue. Itu dia, itu masalahnya tuh. Nih.
For us because it's quite colorful for us.
Sekarang seperti yang saya sampaikan di sini sudah baru lewat musim dingin.
Supporter udah. Nah, kalau kita berbicara.
Kena, meninggal satu orang.
Rebutan panggung. Nah, ini repot gitu. Apalagi kalau FIFA.
Nasdem juga gitu. Jadi dari daftar itu kan semua partai menyetujui, hanya PKS yang enggak.
Kan kayaknya Mas Fikri ini pinter banget nih kayaknya.
Lalu kemudian menurun tahun 2019, tahun 2020 naik terus.
Yang mana nanti akan datang ke Ubaya untuk membantu kepengurusan ini.
Pasti kayak dalam sholat, dalam apa pasti kayak, ya Allah semoga masuk PON, semoga masuk PON.
Pastinya juga berhubungan dengan bagaimana perilaku berbelanja.
Arus mudik tahun ini.
Terutama adalah elemen yang berada di dalam koalisi pemerintahan tetapi tidak menunjukkan loyalitas.
Pengaruhnya terhadap organ ginjal, paru.
Nggak terlalu langsung pengaruhnya, Nana.
Kalau gula itu karbohidrat sederhana, di mana karbohidrat sederhana kalau kita konsumsi berlebihan
Dengan mengedepankan prinsip prinsip hukum yang tertuang di undang undang pemilu.
Orang tua juga memiliki peran penting untuk memupuk bakat anak.
Menyambut Hari Raya Idul Fitri 2023, PT Aneka Tambang Tbk melalui unit bisnis pengolahan dan pemurnian logam mulia.
Maksudnya itu dari rumah itu apa yang membedakannya dari hiu paus yang misalnya di Cendrawasih, di Teluk Cendrawasih di Papua?
Udah tahu belum dapat minute play segala macam.
Nah, pilihan saya jatuh pada karipap.
Di mata keluarga, Mbah Minto dikenal sebagai sosok teladan dan memiliki semangat hidup yang tinggi.
Sementara dua brand lain yang sebelumnya bertarung di kelas yang sama,
Baik, coba kita lihat, kita gali tuh data-data yang tadi disebutkan.
Saya juga akan mengajak kawan kawan saya lagi untuk melaporkan gitu kan.
Kalaupun mungkin misalnya ada orang yang didiagnosis penyakit karena gangguan pembekuan darah.
Jadi tidak sekedar jalanin aja yuk, enggak.
Ya, kita kan antigen di bawah ya.
Masyarakat yang belum pernah terdaftar haji juga bisa dibadal hajikan.
Ya itu kayaknya perjanjiannya kayak gitu sih.
Kemudian biasanya disterilisasinya dengan berbagai cara tuh.
Jadi urusan kesehatan jangan asal comot referensi.
Tapi ternyata ada nyeselnya juga.
Sekarang kami berikan kesempatan untuk memberikan.
Jangan lupa konsumsi gizi yang seimbang bagi tubuh.
Lokasi-lokasi mana saja sih Bu Dewi mungkin bisa kasih rekomendasi untuk teman-teman Indonesia yang Muslim friendly?
Tetap saya rasa tadi yang saya sampaikan tanggal 6-7 Juni akan dijual bebas.
Kalau kita bicara mengenai ketidakpastian ekonomi global, perlambatan ekonomi Tiongkok.
Tidak dengan gaya menggebu-gebu seperti yang beberapa minggu ini dilakukan oleh Ganjar terutama ya.
Padahal nenek moyang orang Bali adalah seorang petani.
Persentase peningkatan tunawisma terbesar ada di Tasmania dengan kenaikan 45%.
Di Korea, kita sudah memasuki termin kedua vaksinasi.
Kalau cuaca buruk, kalau hujan, biasa prosesnya 2 minggu, 3 minggu.
Untuk itu sehingga kita optimis nikel kita makin berkembang.
Dan untuk orang-orang yang berpenghasilan lebih tinggi,
Ini kayak suatu apa ya, suatu zat yang padat di sini.
Coach Shin Tae-yong juga tidak mau gambling ya, tidak mau gambling.
Untuk tahun ini nih kita pertama ada parade.
Oke, saya harap catatannya sudah lengkap.
Anies juga menolak ajakan Prabowo untuk
Terus kemudian juga ada taugenya dan bawang gorengnya.
Sebenarnya Jasa Marga ini bagian tol ini bagian kecil dari pelayanan Lebaran.
Yang melestarikan sejarah Keraton Yogyakarta.
Widianta Putra Teja sudah saatnya reguler di timnas. Setuju atau nggak setuju?
Diperuntukkan untuk kalangan yang memang sesuai dengan strata mereka.
Tidak hanya dari warga sekitar Magelang, tapi juga banyak warga dari luar kota yang berlibur dan berwisata di kawasan Borobudur.
Nah kan lu emang ini deh.
Kalau berbicara debat, diskusi, pemaparan, adu gagasan.
Berikut wawancara kami tersebut.
Sembah Kau, ku sembah Kau, tak dapat ku membalas kasih.
Kalau kita persiapannya bagus, bisa membenahi kekurangan-kekurangan terutama di lini pertahanan, kerjasama di lini pertahanan, komunikasi dan chemistry.
Jadi hal-hal seperti itu tuh yang biasa dikunjungin orang-orang Indonesia di Sydney.
Prof, kalau kita melihat kondisi alih fungsi lahan, kemudian juga pengaruh cuaca sangat berperan terhadap produksi beras lokal.
Tentu akan dikenakan sanksi.
Nggak pernah direbus lagi sih, jadi saya taruh di ruang terbuka gitu.
Iya, kalau Miki sendiri kan pasti ini semua serba sendiri.
Dan izin edar itu kan berlaku ya di seluruh negara ya.
Setelah bersih, lanjut ke proses pengukusan yang kedua selama kurang lebih 1 jam.
Enggak lah, gue cuman stalking stalking aja kita.
Kunjungan di lokasi yang akan menjadi relokasi bagi warga yang terdampak.
Untuk mengeluarkan sebuah resolusi.
Ya kita tunggu ya, mudah-mudahan karena isu ini ngangkat ya kan dari isu nasional.
Tapi kalau yang presan seperti ini, kendalanya dia itu nggak bisa.
Yang diduga melakukan penipuan investasi bodong.
Ya nanya segala macem.
Makanya kami akan memonitor dan melihat perkembangan.
Jadi dia dari such a young age gitu, jadi remaja gitu ya.
Sambil juga melakukan riset gitu.
Sehingga pesawat SJ182.
Benar, bukan berarti mereka tidak boleh menyewa kalau menurut pemahaman kami.
Kemudian nanti bagaimana perawatannya.
Impor di Tiongkok, India itu meningkat terus.
Atau terhambat pada hal-hal seputar itu.
Jadi lo gak kelihatan tuh nangis apa keringetan kan.
Karena kan mereka paling dekat di situ.
Menteri yang diminta hadir.
Selain Farah, Dian Ratnapuri juga sangat menjaga kesehatan hewan-hewan peliharaannya.
Atau memiliki masalah kesehatan.
Beberapa harus impor. Masih lebih banyak yang diimpor.
Bahkan saya waktu di apa namanya.
Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Dan apa lagi, Bu?
Jadi udah ngelihat layarnya lama banget, terus nggak ada cahaya lain selain dari layar itu.
Tak heran, Biak Numfor dijuluki sebagai permata.
Udah nyampe rumah memang dia nggak kenapa-napa, udah apa?
Nah, ini bagaimana Bu Retno melihat?
Rilisnya itu menjelaskan ada ribuan masalah.
Mungkin saja takut aibnya terbongkar.
Ayat 40, hendaklah kamu juga siap sedia.
Karena libur Idul Fitri itu signifikan dengan kenaikan terjadinya.
Pada saat itu kami menanyakan bagaimana nasib dari 75 pegawai yang dianggap tidak memiliki syarat.
Kampung Adat Praijing terletak di Desa Tebara, Waikabubak, Kabupaten Sumba Barat.
Popnas tahun berapa ya lupa.
Yang bernilai di atas 700 kalori.
Salah seorang tante Yosua, Roslin Simanjuntak, bahkan menangis ketika mendengar vonis hakim.
Yang pertama, kita sudah mulai masuk ke panen raya, sehingga harus dipersiapkan baik-baik.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Rote Ndao.
Atau kelumpuhan tidur yang sering terjadi pada periode transisi.
Menjaga agar kok bisa tidak jatuh ke tanah selama mungkin.
Nah, Ini kan padahal kan.
Di Ukraina yang di wilayah yang sekarang kita kenal sebagai Donbas gitu ya.
Di level 4,9% untuk pertumbuhan ekonomi di kuartal yang sekarang.
Kita punya hutan rainforest yang terbesar ketiga di dunia kan.
Ayat 21 tapi bagian berikut, bagian B.
Untuk buat main di IBL sih.
Saya kira enggak, tidak tepat waktunya.
Kayaknya sebagian besar tahu gitu dan bahannya juga gampang.
Untuk menggerakkan mobil listrik dan pembangkit jaringan listrik.
Atas nama Aisyah Azahra Sudarmanto.
Nah tadi, dan itu kan lebih memahami kondisi daerah.
Ada nggak sih bedanya dilatih sama Bunda sama dilatih sama coach-coach yang lain gitu sampai sekarang gitu?
Nah, kalau sunscreen itu masih ada yang terserap di kulit kita gitu.
Sebagai contoh, mungkin kalau tidak ada media sosial kita tidak pernah tahu.
Bahkan bisa dicegah pada saat anak-anak kita mau menikah, Pak.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Ketika Pak Erick menyatakan kita mendatangkan.
Tak lengkap rasanya jika ngabuburit tidak membeli takjil ya.
Karena kan ini buat sajian cantik hampers.
Oke, itu tradisi tradisinya ya.
Sebetulnya awalnya kita keluarga Bapak buka di Kota Padang itu tahun 1942 sebelum merdeka.
Kayak klub-klub West Bandit kemarin divisi 1, ya itu kan klub namanya tim nih, ada tim basket West Bandit mainnya divisi 1.
Akan ada kemudahan bagi wisatawan, khususnya yang seperti kita bicarakan wisatawan asing untuk menyewa sepeda motor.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
Merekam seluruh suara yang terjadi di kokpit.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
Sebenarnya Yayasan Konservasi Indonesia ini kita ada dari Sumatera Utara sampai ke Papua Barat gitu ya.
Dari genome sequencing itu saya Menteri Kesehatan yang itu melakukan monitor dengan ketat.
Jokowi menambahkan akan berkantor di IKN setelah akses bandara dan jalan tol telah rampung dibangun.
Juli ke Desember itu bulan-bulan yang paling bagus.
Apa Anda bagaimana melihat kehadiran dari Mahfud lebih dulu di KPU?
ada gak sih pak caleg yang sudah berhasil menang
Sudah 18 tahun menjadi pedagang bubur kacang hijau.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
Bukankah kita bersyukur bahwa Allah memperingatkan kita bagaimana menjaga rumah tangga kita dan mencapai kebahagiaan dan kedamaian di dalamnya?
Selain medan dengan variasi tanjakan dan turunan, lintasan yang dibangun di kawasan Stadion Tuah Pahoe ini
Kebetulan saya biasanya pakai merek impor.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
Sehingga masjid ini terlihat sangat kokoh dan modern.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
Oktober itu kondisi di mana harga cabai di setiap tahun akan mengalami kenaikan.
Tidak seperti kampus kebanyakan, tempat ini adalah tempat berkumpulnya ide dan gagasan untuk mencari formula.
Akibat sering kali mengkritik pemerintah terkait dengan kebijakan penanganan COVID-19 di tanah air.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
Janganlah mereka hanya menghias draw aja gitu.
Dalam 100 hari perawatan, tanaman jenis polong-polongan ini mampu tumbuh optimal dan menghasilkan biji berkualitas. Benjing,
Akhirnya ke sini deh sekarang kesampaiannya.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
Sekiranya kita dapat memandang Sang Raja dalam kemuliaannya,
Beberapa hari lalu gue nonton finalnya itu emang kayak mentok ya.
Tapi memang tidak menyangka sekali ya.
Nah, ini Asian Investment Bank ini membantu memberikan dan menggelontorkan dana cukup besar untuk Indonesia.
Harusnya mereka selama ini tuh duduk berkomunikasi.
Kalau memang nanti dipanggil KPK kemudian terbukti ada konflik kepentingan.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
Atau bercerita pada saudara mengenai masalahnya.
Namun demikian bisa saja kemudian hal ini juga merujuk pada elemen yang lain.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
Merasa bertanggung jawab dalam merawat dan mengembangkan tradisi ini.
Protokol khususnya adalah dilarang untuk berkumpul lebih dari 4 orang.
Satu grup percakapan tersebut memiliki ratusan anggota dari berbagai daerah di Indonesia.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
Bagi banyak orang, diet adalah cara paling ampuh menurunkan berat badan.
Itu diharapkan bisa diterapkan oleh masyarakat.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
Rencananya pemerintah Kota Bogor akan mengeluarkan kebijakan sistem pembelajaran tatap muka.
Tapi kalau kita coba meminta statement dari pihak Kemendak dan Badan Pangan Nasional.
Nanti kita jemput dan kita setelah mereka kembali kita kirim kembali lagi ke mereka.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
Terus kualitasnya juga kayaknya ini yang terjamin gitu.
Dengan kami dari sejak awal sudah mengingatkan kepada pemerintah Republik Indonesia, dalam hal ini Kementerian Agama.
Namun sebelum tahun 2019, penggunaan uang tunai telah menurun secara bertahap dalam perekonomian di negara ini.
Bahwa saya merasa bersyukur dan bersujud kepada Allah.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.
Kami apresiasi yang luar biasa kepada mahkamah.
Pemegang veto, yang 10 itu elected.
Oke, kalau kemudian tadi Bu Nadia mengatakan bahwa ini adalah persiapan untuk menuju pembelajaran tatap muka.
Masa panen berarti kita ngomongin juga tentang stok ini Pak.
Oke, itu dari jualan kampanyenya paslon 1, tapi paslon 3 Pak Mahfud MD ini kan masyarakat masih bingung ya dengan sikap positioningnya Pak Ganjar.
Namun tetap menjunjung tinggi sportivitas.
Rasa yang dapat diterima para penikmatnya.

Kemudian ada Kristen ini satu.
Pengajar fisika pada Universitas Fairfield, Connecticut, Amerika Serikat ini tergabung dalam tim perbandingan data dan teori.
Salah satu oleh-oleh yang dibawa adalah ikan asap selain produk olahan oleh-oleh yang lain.
Tapi ada di batas kita, nggak masuk ke tempat kita, mainnya di batas.
Yang tidak ada penjelasan rasional.
Pertama kan saya sampaikan bahwa beliau ini adalah pendiri Kota Solo pertama kali.
Guna mendorong perkembangan industri animasi dalam negeri.
Nah, ini apa apa saja dan bagaimana cara kerjasamanya?
Saya mau mengajak Anda melihat di sana itu adalah trotoar di jalur Gatot Subroto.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
Membuat tempat ini harus memasak cukup banyak setiap hari.
Untuk saat ini trainset yang sedang beroperasi ada 12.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
Apakah Indonesia harus mulai beralih dari rezim subsidi pangan menjadi jaminan produksi petani, Prof. Dwi Andreas?
Emang kesannya sih bosen ya gitu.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
Pokoknya saya awal target itu ya udah latihan aja terus, mau main di Libama, mau main di IBL, saya nurut aja.
Hal ini berkaitan erat dengan jumlah keturunan dari Mbah Dalem Arif Muhammad.
Terus juga kan kita tahu ya pada tahun 2022 silam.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
Yang juga merupakan mahasiswa Sekolah Tinggi Multimedia Yogyakarta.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
Apa Chan tadi mau nanya apa Chan? Berarti sekarang nih kalau anak-anak SM sendiri itu balik ke mesnya tuh kapan kok berarti?
Dijajakan sejak pagi dan rata-rata legendaris alias sudah terkenal laris lintas generasi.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
Kemudian kepercayaan itu kemudian didapatkan kembali.
Iya, biar sponsoran masuk kan enak gitu kan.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
Namun, masih ada yang tetap melakukannya.
Ya, ini pasti benar ini.
Artinya yang pertama kali harus dibenahi itu.
Masalah-masalah dari konflik-konflik itu bisa dikomunikasikan.
Pada 6 Juli lalu, di hadapan DPR memaparkan biaya awal pembangunan KCJB.
Itu kan hari biasa kan, bukan weekend kan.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
Kalau dibandingkan dengan swab PCR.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
Seperti apa sih Mas praktek-praktek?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
Gak lupa pakai kremesan dan juga sambal hijau.
Nah, ini asetnya apa nih yang bisa kita wariskan kepada keturunan kita.
Maka tidak perlu bagi Yesus untuk mati di kayu salib.
Itu harus di manage.
Seperti Jabodetabek Plus dan wilayah-wilayah lain.
Jalan pakai kaos Persebaya gitu.
Di Undang Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 itu. Jangan melalui jalur politik.
tidak seperti kebanyakan nama masjid di indonesia yang menggunakan nama
Nampaknya ini dari para tim pasukan pengibar bendera merah putih masih berada di sekitar Anda.
Pavlova memiliki arti penting selama musim perayaan Australia dan berfungsi sebagai kanvas ideal untuk memadukan bahan-bahan asli.
Kami punya kewajiban untuk mempersiapkan dengan baik.
Orang mau melapor ke kepolisian itu masih berpikir sekian kali gitu loh untuk.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Kadang-kadang kan mereka laki-laki suka nggak aware ya gitu kan.
Ketika matahari sedang panas-panasnya, saya menuju Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Ini
Nah, Anda mau mencoba membeli bakpia sambil mendapat pengalaman dan pengetahuan baru di Yogyakarta?
Jor joran kita dikasih TC aja sampai ke Taiwan seminggu segala macem.
Jakarta didominasi infrastruktur gedung bertingkat.
Pelatnas 2015 bulan Oktober.
Telah terungkap sebagai putra dari.
Dari jabatannya sebagai Kepala Bagian Umum Direktorat Jenderal Pajak Kemenkeu.
Ayamnya digeprek menggunakan meat hammer atau palu daging.
Ada pesan kesetaraan dalam Islam dari masjid-masjid tua di Yogyakarta.
Banyaknya usaha dorokdok di wilayah Sukaregang.
Kemudian setelah itu kita melihat di demografi.
Baik kedua kereta ya Pak ya, apakah itu Turangga maupun kereta komuter Bandung begitu.
Apa sih yang lo rasain, wah gokil juga nih Cina ya.
Bagaimana untuk menegakkan diagnosis yang namanya COVID-19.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
Termasuk murah, terus juga enak.
Dia berdebat di TV tiap hari, habis rangkulan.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
Bermaksud ini mengatur content creator untuk verifikasi kontennya ke KPI.
Ada tuduhan bahwa kebijakan mensyaratkan tes PCR sebagai syarat perjalanan transportasi udara itu menguntungkan segelintir pengusaha.
Melakukan divestasi divestasi atas investasi jalan tol yang telah mereka keluarkan.
Yang padaku bukan dari dunia.
Dalam kehidupan golongan menengah ke bawah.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
Kuliner kopi memang menjadi salah satu jawaban wisatawan.
Sebesar berapa? 2 juta ton.
Atau misalkan mereka diperiksa ke posyandu, disuntik.
Dari teman-teman itu yang ingin.
Saya deg-degan, terlebih ini kali pertama saya terbang menggunakan paralayang.
Hari Rabu pemanggilan, Kamis ke sini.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
Sudah beberapa bulan terakhir, langkahnya tertatih, nafasnya tersengal.
Seperti orang tua, paman, bibi, atau kakek nenek kepada anggota yang lebih muda.
Yang tidak ada kelainan struktur di lambungnya.
Sedangkan daging steak yang dipakai adalah US beef sirloin 200 gram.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
Agenda pada hari ini adalah pembacaan pandangan dari pihak DPR, Presiden, dan KPU.
Produksi nasional kita itu mengikuti siklus fenomena iklim kan.
Pemerintah federal mengatakan sudah mengambil tindakan.
Nah, kalau memang Anda sukanya barang item yang bisa dipegang.
Saya berpikir ya, situasi semacam ini menular karena itulah kita sesungguhnya tidak terlalu kaget lagi apabila lagi-lagi terjadi kasus perundungan di sekolah.
Saya kira kalau proposal bisnisnya cukup menarik, mungkin hal ini bisa menjadi suatu alternatif ya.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
Betul dua syarat mutlak yang menjadi alasan pelonggaran bermasker di satu negara?
Gulai kacang hijau. Yuk kita cek ke warung gulai kacang hijau Nur Aziza. Meski tampak sederhana,
Wilayah Karawang, Jawa Barat.
Kini ia memilih mengerjakan di samping rumahnya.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
Dari jam sekian sampai jam sekian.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
Hanya saja harus diperhatikan kadarnya sesuai kebutuhan tubuh masing-masing.
Terima kasih atas informasinya dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Meski menggunakan mesin penggiling tebu dengan kapasitas
Serta sejumlah ruas jalan ditutup pada jam-jam tertentu.
COVID-19 menyebar luas di kota Beijing dan juga Shanghai dan saat ini ibu kota Tiongkok Beijing sedang menerapkan lockdown ketat.
Apakah nanti Pak Mahfud akan memakai baju yang lain yang menarik?
Mereka menjadi petugas-petugas partai ya.
Yang memang menurut kita sudah sangat baik gitu.
Itulah menurut saya karena perbedaan kualitas itu.
Kak, makanya tadi saya bilang kan menembak kan segmented banget kan. Iya.
Saya ditemani sama petugas informasi dari Taman Hutan Raya Juanda ini dengan Pak Ganjar.
Karena misalnya mobil mewah saja.
Nah, ini tentunya responnya berbeda-beda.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
Perpustakaan digitalnya memudahkan para mahasiswa mendapatkan akses literasi.
Sebenarnya kalau dicetak juga bisa jadi gula merah.
Kementerian Perindustrian juga harus mendukung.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
Animator Indonesia dinilai mampu bersaing di skala internasional pada sektor kreativitas dan ide.
Oke, ini kita langsung masuk ke games yang udah biasa kita jalanin nih, Wid.
Masalahnya itu adalah dua menurut saya.
Ini adalah kontribusi utama kemudian menyebabkan peningkatan laju penularan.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
Seperti yang tadi Pak Satriawan Salim katakan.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
Tukang becak gitu ya, petani atau yang tukang-tukang yang sering kena matahari itu kan.
Boleh dipakai berbarengan. Nah, tapi nanti ada waktu-waktunya bagaimana nanti dokter meresepkan.
Dari dulu pun saya juga terlambat gitu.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
Cuma ya kita percaya dengan potensinya gitu ya.
Pertanian dari 17 subsektor usaha di Indonesia.
Menjadi bangunan dua lantai.
Sebesar 150 sampai 200 ribu rupiah untuk berbagai keperluan.

Para wisatawan ini harus mematuhi aturan aturan yang ada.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
Oh, nggak tahu itu saya, jangan nanya ke saya dong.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
Kemudian setelah itu kita harus lengkapi syarat-syaratnya untuk mendapatkan izin.
Asli saya pikir mah cuma tinggal masukin kelar tunggu loh.
Saya bilang oke kalau ditolak saya ada teman teman di bawah, ada wartawan pasti nanya.
Nah, aspek yang kedua adalah pemenuhan daftar periksa protokol kesehatan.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
Oke, kita pakai ini lagi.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
Kalau misalnya dibuat gedung parkir pun itu juga akan masalah karena investasinya terlalu besar.
Data kebocoran BPJS Kesehatan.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
Iya. Yang orang kayaknya si pemiliknya sampai dikejar nggak sih?
Aduh, nanti semakin langsing ini kita ya.
Saya berharapnya menembak itu punya bibit baru.
Hal itu yang membuat sebagian besar masyarakat Bali memilih bekerja di sektor pariwisata dan meninggalkan sawah dan ladang.
Tidak secara lurus atau lugas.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
Bagaimana mewujudkan partai politik modern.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
Bagaimana warga negara Indonesia yang berada di Qatar ikut merayakan kemeriahan Pesta Bola Dunia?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
Tapi kalau ke Batam, kita harus goreng sendiri.
Masyarakat Indonesia semakin rentan terhadap berbagai penyakit yang tidak menular dan berkaitan dengan gaya hidup.
Yang harus ditonton oleh dua supporternya.
Hingga yang paling mahal dipatok 60.000 per malam untuk kura-kura berukuran besar.
Diterjemahkan lebih spesifik, lebih sederhana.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
Kuahnya ini merupakan perpaduan dari petis atau sari udang dengan bawang putih, bawang goreng, dan jeruk nipis.
Ada rasa lain yang ditawarkan seperti rasa buah, misalnya durian, atau rasa kekinian seperti teh hijau atau green tea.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
Indonesia masih didengarkan pendapatnya dalam hal ini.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
Kantung mata sembab disebabkan oleh penumpukan lemak atau cairan di kantung mata.
Meski tipis ya mungkin di sejumlah sosial media tadi.
Tumben ada helm. Pertama kali ada helm di meja ini, Bang ya.
Setuju atau nggak setuju, Derrick Michael teammate terbaik lu sampai saat ini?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
Kayak ada PJ, PJ, terus SM juga sama Prawira waktu itu.
Kemendikbudristek menyebut masih ada sekitar 4.400 sekolah di Indonesia.
Sebelumnya 75 pegawai menyatakan keberatannya karena pertanyaan dalam TWK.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
Hukum karena mereka adalah penegak hukum.
Waskita Karya ini utangnya menumpuk.
Mungkin skill individu itu nggak menentukan juga.
Setelah ada data bulan Januari, Februari bahwa kita itu inflasi loh.
Akhir-akhir ini, kuliner khas Afrika sedang jadi perbincangan di media sosial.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
Jauh-jauh sekolah jadi petani kan gitu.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
Nah, itu memang cakupnya akan lebih tinggi.
Sehingga membangun jaringannya itu tidak terlalu panjang.
Betul memang ada, yaitu pertumbuhan inflasi plus pertumbuhan inflasi plus pertumbuhan ekonomi dan nilai koefisien tertentu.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
Nah, ini engagement yang menunjukkan bahwa persepsi publik itu benar-benar nyata terhadap putusan MK. Gitu.
Saya senang bahwa harga-harga yang saya pantau di pasar dalam minggu ini, saya cek di Pekalongan,
Komentar Andre Rosiade dari Partai Gerindra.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
Sekarang sampai udah mau jalan 3 tahun ini.
Pelan ya, walaupun pelan, walaupun nggak terlalu cepat, yang namanya titik temu itu sepertinya sudah mulai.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
Baik pemain maupun penonton harus terjamin keamanan dan keselamatannya.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Lukas 12 ayat 35 sampai dengan 40.
Di sini bukan hanya untuk tempat tinggal keluarga Cia.
saya telah berbicara dengan pemain sekolah di kanada dan amerika
Kalau daerah sekitarnya belum mencapai.
Apakah sekali lagi anak yang satu ini betul-betul menjadi objek kekerasan, objek perlakuan semena-mena dari teman-temannya?
Kemudian selang berikutnya langsung kita ke Cilegon, Banten.
Dengan adanya dicabutnya pasal.
Itu juga salah satu masukan dari Pak.
Uniknya, sandwich yang diberi nama Tunacado ini.
Pokoknya yang tahun terakhir, kan sekarang udah nggak ada tuh, lagi pandemi kayak gini kan.
Jangan terburu nafsu untuk bertemu, beri waktu untuk saling mengenal dan melakukan pengamatan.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
Tak hanya penanaman rumput baru, optimalisasi sistem drainase, pemasangan media tanam, hingga fumigasi media tanam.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
Masalahnya mereka udah ada penangkal belum gitu loh.
Barangnya ditinggal, orangnya pergi, orangnya akan nelpon ke kita. Barangnya udah kita antar.
Kami harapkan memang tidak terjadi kesalahan-kesalahan yang terjadi pada tahun-tahun sebelumnya.
Hanya mungkin ya jaga kondisi aja, paling main eksibisi, Mas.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
Layar sudah dibentangkan, pantang mundur.
Oh, itu maksudnya udah dalam situasi apa kondisi batinnya udah siap untuk latihan gitu.
Seperti itu tetap bisa menjaga kekhusyukan kita dalam beribadah tentunya Bu ya.
Dila berarti labelnya udah pemain pro kan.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
Kita akan lihat nanti bersama, semoga orang-orang toksik ataupun bermasalah ini tidak masuk ke dalam pemerintahan selama 5 tahun ke depan.
Nah, kalau itu diterapkan, saya yakin kelangkaan itu dapat teratasi gitu, Mega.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
Dinaikkan dari 50 juta rupiah per tahun menjadi 60 juta rupiah per tahun.
Masak daging malon dengan bumbu rempah-rempah seperti cabai, bawang merah, bawang putih, merica, kunir, dan jahe yang telah dihaluskan.
Ada tiga macam penyakit di dalamnya.
Kemudian Wakil Ketua merangkap sebagai anggota yaitu Zainal Arifin Mochtar dan tiga orang anggota lainnya yaitu Estu Budiarto, Setiawan Basuki, serta Hendra Prasmono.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
Kemudian tenaga laboratorium, apoteker, bidan, dan sebagainya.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
Tuanku ini masih lama-lama datang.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
Ini yang saya kira harus dipikirkan.
Terlalu apa ya?
Hipersomnia atau kantuk berlebihan yang tidak tertahankan dan dapat terjadi sewaktu-waktu.
Timnas elit kan nggak main di playoff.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
Wida Danwati menceritakan bahwa jumlah dalang wanita saat ini hanya hitungan jari. Maksudnya apa gitu?
Saya terakhir mau ke Pak Gatot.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
Gula tidak bisa dipisahkan dari konsumsi harian masyarakat karena merupakan salah satu sumber energi bagi tubuh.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
Negara membatasi ekspor produk pangan.
Apa langkah antisipasi ke depan menghadapi krisis pangan dunia ini?
Yang terbaru, pemerintah Amerika Serikat menyebut Israel menyetujui.
Yang menjadi pertanyaan besarnya adalah.
Waktunya 1 menit, silakan dari sekarang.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
Komunitasnya berada dalam krisis karena penyedia persewaan jangka pendek.
Sehingga total impor tahun 2024 sebesar 3,6 juta ton.
Kalau melihat itu di Kalimantan seperti apa, Bang Ari?
Kita sudah tampil di seluruh level Piala Dunia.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
Ya, Reinhardt, memang hingga malam hari ini belum ada keterangan resmi.
Hal ini dikarenakan saat hujan suhu tubuh turun dan tubuh memiliki mekanisme untuk mempertahankan suhunya dengan cara membakar kalori yang lebih banyak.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
Terkait dengan persoalan perempuan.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
Ada proses di otak di mana seseorang akhirnya menggunakan itu sebagai mekanisme mereka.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
Nah, PR-nya mungkin adalah tracing ya, bagaimana mengetahui orang-orang yang menggunakan alat tes swab bekas ini.
Berapa banyak presiden yang sebenarnya.
Kadar depresi yang dialami oleh caleg tuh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
Nah, itu prinsip yang akan kita laksanakan.
Lu sempet kepikiran gitu gak sih?
Dokter spesialis kulit Evelyn mengatakan bahwa kulit di bawah mata merupakan kulit yang paling tipis.
Ramah lingkungan dan juga satu kuncinya.
Kita doakan mudah-mudahan musim depan Dila tetap bisa mempertahankan performanya atau lebih baik dari 2023 mungkin ya. Mhm.
Ya, mulai mengenal karakternya semua.
Berarti kan ada tim dari pemerintah, dari Kementerian Agama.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
Akhirnya terjawab kegelisahan kita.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
Atau barang-barang mau dikirim ke luar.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
Kita harus mulai memikirkan opsi.
Harga makanannya pun masih ramah di kantong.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
Efeknya, banyak orang makin panik karena khawatir jika krisis moneter akan terulang kembali seperti yang terjadi di tahun 1999.
Melainkan jaringan atau frekuensi yang memungkinkan unit yang terpasang.
Jika berkunjung ke tempat ini, mie Bangladesh punya dua pilihan.
Pemain yang ngajakin main dobel buat tahun depan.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

Menyiarkan vonis ini secara langsung. Tak ingin kelewatan apa yang dibacakan hakim, banyak dari
Saya pikir langkah-langkahnya memang harus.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
Kan Pak Prabowo dengan Gibran tidak mengkritik pemerintah.
Orang tuanya mungkin tidak terlalu.
Di pemerintahan atau hanya coba-coba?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
Tapi agak susah sama bahasa mereka kayak logat gitu.
Ya gue juga yang dulunya juga kayak gitu.
Disusul dengan intensitas waktu rendah.
Kemudian getaran banjir dan sebagainya, memang intensitasnya lumayan banyak.
Ini kelapanya sebanyak 12 sampai 13 butir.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
Ini sebagai bagian dari perubahan.
Ini karena kandungan gula aren pada saat dibumbui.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
Lalu harus seperti apa menjaga motor kesayangan?
Itu adalah ketua Partai Golkar ya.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
Walaupun kalau kita lihat sentimen by engagement itu ternyata narasi besarnya positif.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
Kalau kaitan dengan Bandung, karena Bandung tadi saya katakan sebagai sebuah gemeente.
Bersaing sama nama nama yang cukup besar lah.
Ada latar belakang tertentu seperti orang orang tersebut atau target-target ini tidak punya perlindungan hukum.
Cuman metode film yang kita pakai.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
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan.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
Namun hitung-hitungan bagaimana timnya bisa solid seperti itu ya Pak Aji ya?
Nah, mungkin kan kalau itu buat orang-orang yang bekerjanya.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
Yang comply dengan segala aturan.
Itu sudah ditanya soal sebagai saksi beliau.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
Kue ini pun banyak disukai oleh masyarakat.
Setelah Olimpik, nah Cibutet kan setelah di Cina kan cedera tuh.
Mulai dari benang kapas hingga pewarna alami.
Ada yang mengatakan memang panen raya kita berakhir di bulan Juli 2022.
Dengan beasiswa penuh untuk belajar kedokteran dan sains, teknologi, dan engineering mathematics.
Rupanya, pembeli tersebut telah mengincar Jaguar sejak 2 tahun lalu.
Dalam kepercayaan Jawa kuno, orang yang lahir pada Selasa Kliwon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
Secara cuma-cuma atau gratis bagi para penduduknya untuk melakukan tes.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
Lihat dari sejumlah pertanyaan yang diajukan pada saat tes wawasan kebangsaan, bukan hanya soal wawasan kebangsaan saja.
Nah, itu yang kita harus lacak.
Pungli yang terjadi di proses seleksi tersebut.
Mulai dari menggambar pola hingga mewarnai.
Tentu ini kita bisa lakukan secara bertahap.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
Saya pikir pilihan pertamanya masih Pratama Arhan ya.
Sementara dirjennya itu mengatakan itu keterlambatan dalam pengiriman.
Tak banyak perempuan yang bisa melakukan seluruh 42 tahap tersebut.
Terus identik banget sama cewek tuh gue nggak nyaman.
Nah, sebenarnya itu hal ini terjadi karena setelah kita mengkonsumsi gula,
Penggunaan yang tidak sesuai dengan syarat yang ada dari bahan baku tersebut.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Kalau ada partai partai yang merasa bahwa tindakan presiden selama pilpres itu.
Makanan apa yang lu suka waktu datang?
Secara psikologis masa PJJ ini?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

Diperiksakan dulu bagaimana sih kondisi medisnya.
Itu yang kita bisa lihat dari live TikToknya Anies Baswedan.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
Kami senang bila Anda semua boleh tergabung dalam pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Tapi tidak bisa dipungkiri, seiring waktu rambut menjadi rontok dan tipis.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
Itu bisa dipenuhi dengan sebaik-baiknya. Nah,
Ia baru sadar ternyata motornya raib digondol pelaku curanmor.
Bisa dijadikan role model ya.
Meskipun di pernyataan itu.
Juga ketua Satgas Mafia Bola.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
Menghabiskan waktu yang cukup lama untuk mendorong para orang tua.
Kalau albino itu, coba Bapak tangannya begini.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
Kan seperti kena sunburn itu kan juga membahayakan juga ya.
Baik, Prof. Dwi Andreas, pemerintah harus mulai ini mengutamakan kebutuhan petani sehingga menjadi daya tarik ya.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
Terus bertahan hingga kini karena filosofi yang dipegang teguh.
Di perlombaan sangat diperhatikan.
Dalam pemberdayaan dan perlindungan perempuan sekarang.
Lately memang beberapa negara udah mulai jarang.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
Membuka peluang yang besar bagi pelaku UMKM.
Atau sudah melakukan vaksinasi.
Satu dari penerimaan itu sudah mulai banyak target-target yang dinaikkan.
Pertama tentunya keamanan pada laboratorium.
Barong yang berasal dari seni tari Bali.
Sejuk dan sunyi, dengan panorama hamparan alam lereng Gunung Sindoro.
Kakak beradik itu yang mau bekerja sama rupanya.
Sadarestuwati menegaskan garis dari partai politiknya saat ini jelas, yakni sebagai oposisi.
Ada anak yang adventurous gitu kan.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
Seperti tadi sebelum kita jeda, saya akan ke Mas Aryandi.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
Penguatan dan kelincahan menjadi menu latihan di fase fisioterapi berikutnya.
Yakni Partai Nasdem yang memperoleh suara sebesar 9,66%.
Nah, kalau mau resikonya yang agak moderat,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
Bencananya seperti banjir, longsor, gelombang tinggi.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
Liburannya kemarin ke Bali sama ke Labuan Bajo.
Tapi secara tim di NBA pun mereka termasuk yang cukup muda.
Berhenti bekerja sebagai buruh pabrik di Boyolali, Erin Anissa menekuni hobinya dalam seni melukis.
Perlu bantuan. Jadi seperti.
Dulu mungkin Mas Tera kurang disorot ini. Iya.
Selain foto, Safira juga membuat konten dari video kegiatan di rumah sehari-hari.
Ya, kendaraan derek kami tambah banyak sekali dari 136 menjadi 167.
Kalau dari usia sih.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
Prabowo, Gibran, dan seluruh koalisi Indonesia Maju, kami akan merangkul semua unsur dan semua kekuatan.
Tidak lain untuk melestarikan budaya nenek moyangnya.
Pas masuk ke virtual concert kita cuma bisa melaksanakan pertunjukan yang hanya 3 jam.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
Kembali ke di dalam program diversifikasi tersebut.
Tanaman termasuk jamu-jamu semua diteliti di sana.
Tapi kalau menurut saya yang baik tuh aturannya aja yang diganti.
Ini diperbolehkan untuk tidak mengenakan masker. Berbicara mengenai kepatuhan publiknya seperti apa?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
Total-total mungkin ada belasan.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
Ini mungkin karena tegang atau apa.
Fani Kristina, dokter spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi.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
Retorika terkait diversifikasi pangan.
Atau hari ini kami telah menerima.
Salam kasih, selamat berjumpa kembali untuk semua pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Bahkan pertanyaan-pertanyaan tersebut masuk ke ranah privasi yang tidak ada hubungannya dengan tupoksi dari Komisi Pemberantasan Korupsi itu sendiri.
Graciela Pangaribuan, Devi Fitriani, Jakarta.
pendiri restostik diekak menjadi peduli di nasi gila untuk memperoleh makanan yang disajikan dengan cita rasa dosantara salah satunya yaitu nasi gila us beef sirloin menu ini merupakan perpaduan steak dengan nasi gila lengkap dengan lauk paupnya
Kuncinya melalui dukungan komunikasi hangat dan terbuka.
Filler menggunakan suntikan berisi asam hyaluronat.
Beruntung pengendara sepeda motor berhasil turun menyelamatkan diri sebelum api membesar.
Bahkan sudah memprediksi wilayah mana saja yang mungkin akan terkena dampak jika terjadi gempa bumi.
Mulai dari harga 500, 550 dolar per metric ton.
Tapi lagi-lagi kayaknya tim sekolahnya juga futsal ceweknya nggak gitu keurus gitu loh.
Di main basket udah sempet ngobrol bareng.
Meskipun gerakan ini berintensitas rendah, ternyata saya cukup kesulitan mengikutinya.
Tubuh adalah untuk Tuhan.
Understand that, but I think there should still be provision for people who prefer to use cash.
Gladi bersihnya itu pas libur Natal Tahun Baru.
Nah, itu sebabnya kenapa kami ya berusaha untuk mendalami masalah ini.
Dan disalurkan melalui cuitan-cuitannya dan postingannya ya.
Masjid Raya Islamic Center Jawa Timur yang terletak di Dukuh Kupang, Surabaya.
Penelitian tersebut menemukan bahwa mereka yang juga menerima terapi tidur mengalami pengurangan gejala yang lebih baik di siang dan malam hari.
Jadi buat nanti takjil kan bisa dimakan lagi.
Semoga panen gadunya tidak semengerikan yang Prof. Andreas sampaikan.
Kalau nggak salah SMK Bakti ya kalau nggak salah ya Ko ya?
Jadi kalau mereka bersikap menjadi seorang negarawan, maka kemungkinan besar mereka akan
Keberadaan situs agama Hindu dan Islam dalam satu lokasi ini berhasil menarik minat wisatawan untuk berkunjung ke lokasi yang buka setiap hari mulai pukul 7 hingga pukul 5 sore ini.
Ya memang kan saya suka basket.
Paling tidak saya sekarang melihat satu titik terang baru bahwa.
Ngumpul di Prabowo sama Ganjar. Oke.
Perlakuan barang-barang besar yang lain juga serupa dengan kendaraan roda dua.
Nah sekarang pertanyaannya bipartitnya.
Guru taman kanak-kanak ini kerap menekankan pada putra-putrinya, kompetisi bukanlah soal menang atau
Jadi gini, ada jarak aman di mana benda-benda yang ada di sekitar lubang hitam itu bisa tetap berada dalam orbit lingkaran.
Anggaran Bansos 2024 mencapai 496,8 triliun rupiah, melampaui anggaran bansos pada masa pandemi.
Pak Presiden Jokowi juga bilang, oh itu mah nggak susah, itu mah cuma ini gitu.
Dan ternyata banyak orang juga yang ikut berpartisipasi untuk ikut nari.
Rumah atau apartemen gitu di Florida.
Yakni financing cost atau bunga dan biaya lain saat mencari pembiayaan.
Mau mau semua orang ini mah.
Yaitu Wu yang berarti ilmu perang.
Akhirnya terlihat di lapangan ya Mas, kualitas kepemimpinannya.
Jadi ada statement nanti lu bilang setuju nggak setuju.
Gencatan senjata itu akan menghilangkan right to defense.
Kalau nanya bantuan dari Arab itu tanya ke yang lain-lain.
Ini bukan arah sebaliknya ya dari Jawa ke Jakarta.
Ada surat edaran dari.
Adalah hal yang menakjubkan untuk menyadari bahwa kita benar-benar hidup di saat-saat terakhir sejarah dunia.
Apakah aktivitas sesarnya ini kemarin kan sudah sempat dikasih tahu ke masyarakat.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Baik, itu baru yang bisa kita gali dari Alkitab.
Tidak hanya Bekasi yang punya pempek unik, di Bandung juga ada loh.
Yang berada di lokasi berbeda.
Langsung ganti nama jadi Bandung Utama, itu pertama kali gabung.
Yang mengatakan bahwa dari tingkat dasar.
Jadi landasan hukumnya sudah sangat kuat sekarang.
Bahwa mereka yang sudah mati dalam Kristus akan dibangkitkan.
Very, very challenging, and I think makes the case for the importance of.
Baik ketika berhadapan dengan masyarakat.
Pelaksanaan pembelajaran tatap muka terbatas dapat dilakukan di wilayah dengan PPKM level 1 sampai dengan 3.
Tidak hanya satwa liar pemirsa, tapi juga tumbuh-tumbuhan untuk bisa dijaga dan juga dilindungi tentunya ya.
Nah, gue sama Gofar tuh menaklukkan 3 angkatan dengan jokes gue.
Terus buat kayak kan saya juga masih kuliah, buat bagi-bagi waktu.
Nah, yang itu jadi piala MVP regular IBL.
Ini yang harus didampingi, ini yang harus diadvokasi agar petani kita juga tersenyum jika harganya tinggi.
Apa nih yang kemudian membuat proses validasi menjadi lama?
Artinya kemudian dengan kendala atau keterbatasan yang ada.
Kesalahan kita dalam mengimplementasikan.
Cukuplah mendengar ketika banyak sekali penolakan dari semua elemen ya, pekerja buruh juga mahasiswa dan rakyat kebanyakan gitu.
Nah, kalau kemudian masuk ke langkah politik.
Impact on school-aged children.
Selanjutnya hadirin sekalian, calon presiden nomor urut 2 Bapak Prabowo Subianto.
Maka pada tahap berikutnya barulah kemudian kita memberikan fasilitas kesehatan sampai ke desa-desa.
Oke, artinya kemudian kita perlu memikirkan after salesnya ini bagaimana?
Needed to get any relief, constant.
Saya pun cukup kerepotan ketika mencoba mengendarai bentor.
Karena pernah waktu itu tahun 2000.
Iya, iya benar dia masih melatih.
Prestasi mengagumkan pada debutnya sebagai atlet basket profesional.
Transformasi kesehatan merupakan sebuah inisiasi yang dilakukan Kementerian Kesehatan yang mencakup 6 pilar.
Jadi tidak menutup kemungkinan kita akan kembali mencapai pertumbuhan bisa sampai
Setelah berhasil melepaskan jala yang tersangkut di batu, selanjutnya saya mencoba menabar jala.
Betul-betul perhatikan agar produktivitasnya bisa meningkat.
Nah, kalau pertandingan nanti di 15 Januari akan seperti apa, Bungkus?
Menurut Bapak sendiri sebagai salah satu operator perberasan, ini apakah besaran kenaikan ini udah ideal, Pak?
Ke depan, remunerasi disesuaikan dengan direksi sektor swasta pada sektor yang sama.
Keberadaan makam dari Mbah Dalem Arif Muhammad yang berdekatan dengan Candi Cangkuang ternyata memiliki makna filosofis tersendiri.
Sebagaimana salah satu syarat untuk menjadi aparatur sipil negara.
Terus di wushu penggunaan senjatanya lebih banyak.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Untuk pelonggaran sekarang apa sih, masyarakat masih boleh apa namanya sholat tarawih.
Karena mungkin konservasi sekarang juga sudah sangat berkembang.
Kebutuhan dasar kita kan makan, minum,
Selain untuk memantau kesehatan, sekat juga membantu melokalisir jika ada wabah menyerang kandang.
Jadi levelnya pemain Irak itu sebetulnya dengan kita tidak begitu jauh, walaupun mereka 18 orang main di luar negeri.
Ultraviolet A itu panjang gelombangnya itu yang paling panjang.
Dengan pecahan mata uang rupiah.
Jadi kita jemput di airport, nanti kita kirim balik lagi.
Utama PT Food Station, yaitu Bapak Karyawan Gunarso.
Kalau kita lihat tuh apakah mereka memang benar benar membahasnya itu?
Tidak melakukan pekerjaan itu.

Catatannya ya diperbanyak ya untuk SPKLU-nya. Maksudnya setahu saya selama ini orang kan masih takut untuk beli mobil listrik.
Seporsi burger pun disiapkan chef.
Berarti kebukti gitu ya. Ya ntar kita.
Dan semoga semakin banyak lagi adik-adik di daerah.
Dan adakah tipsnya, Mbak, terakhir bagaimana kita bisa menghadapi keuangan yang pastinya juga harus lebih hemat.
Masih tersisa dua debat yang akan berlangsung pada 21 Januari dan 4 Februari 2024 sebelum.
Tapi dia juga ini ada crisis of conscience juga dengan apa yang terjadi di Palestina.
Bukan yang gue menang selama ini gara-gara mereka ngasih gue jalan juga enggak gitu.
Namun kita terus melihat bahwa Tuhan adalah Allah Maha Kuasa yang tetap memegang kendali.
Oh iya paham. Kayak Kaleb lah ya.
Pak Yunis, apakah dua syarat ini, yang pertama adalah keberhasilan pengendalian laju
Something like that. So after that moment, it was like, all right, that's
Jalur tengkorak yang kami sampaikan gini.
Kontak tracing harus terus berjalan untuk melacak mereka yang kasus terkonfirmasi.
Yang menyiapkan pendampingan terhadap petani.
Itu ya, Pak Anies sudah tampil.
Ruang yang lebih besar yang diciptakan oleh baik Tokopedia maupun TikTok ya.
Jadi segmennya baru banget.
Itu justru disarankan berolahraga supaya memang bisa membantu meningkatkan quality of life.
Capres nomor urut 2 ya.
Selain itu dengan pengaruh alkohol juga itu dapat menurunkan kelemahan dari penglihatan seperti itu.
Karena presentase tikus menjadi wobbling atau terjadi kecatatan lebih tinggi dibanding perkawinan tidak sedarah atau outbreeding.
Dari mulai sampai tes event kan gak jauh, cuma 5 bulan tuh.
Kalau beli langsung di Kampung Kerupuk rata-rata dipatok Rp1.000 per buah.
Bahkan bisa berdampak tidak sadarkan diri atau koma.
Berarti lu total di Jepang berapa hari?
Orang-orang yang mungkin bisa berkunjung ke sini.
Nah, di 22 April kemarin itu menjadi pamungkas bahwa secara sah Prabowo Gibran kemudian diputuskan dalam tanda kutip ya menang.
Karena dari Laut Hitam itu.
Kami mendiskusikan terkait pangan.
Kalau aku sih ya aku ya padanya gini aja gitu.
Yang melambangkan harmoni antar golongan di Jawa Timur.
Tua yang belum tahu tentang vaksin PCV ini.
Terus kita tempatkan pendidikan putra-putra terbaiknya di tempat perguruan tinggi terbaik di Indonesia.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Nah ya kayak gitu maksud gue, kalau jadi harus dari muda, dan apalagi kalau dari muda kan lo lebih mudah belajar gitu kan.
Dan ini menjadi bagian penting dalam proses pendewasaan politik rakyat.
Dan ini kita masih, bukan masih sih, masih di awal season 3 ya Cen.
Dan Lili tadi tampil dengan percaya diri ya.
Di sini ada percakapan yang disampaikan oleh saudara Shane.
Merupakan salah satu daerah.
Ya, jadi belakangan ini memang banyak ketertarikan sama
Setiap orang memiliki cara masing-masing dalam melakukan aktivitas fisik yang satu ini.
Tangan kanan menyentuh lutut yang otomatis membuat badan sedikit menunduk.
Belum lagi sekarang orang kan gampang sekali di hack dan lain sebagainya.
Terus tidak terlalu apa itu.
Di antara Masjid Patok Negoro lain, masjid ini disebut yang paling tua yang dibangun oleh Bendoro Pangeran Hangabei Sandio.
Sampai sekarang makanya nggak jadi-jadi gitu ya.
2, gue jam 3 baru bisa.
Pertanyaannya, apakah nanti ketika di luar pesantren, ketika tidak ada aturan,
Sehingga dia mengalokasikan dana 496 triliun untuk APBN 2000.
Sekitar 30 sampai 40 kali ya siklusnya itu.
atau proses pembangunan dki
Aja di 2014, matchingnya di 2014. Kalau
Nah, mari kita ikuti bersama wawancara berikut.
Sehingga kami melaksanakan patroli bersama anggota.
Jadi kalau di Indonesia ya surveillance-nya belum mampu menggambarkan kasus di masyarakat begitu.
Cuman ya sudahlah kita hormati karena sesama kolega gitu kan.
Suara yang dihasilkan mangkuk kuningan ini dipercaya mampu membuat meditasi.
Sebenarnya itu tidak menyalahi selama kita tetap berdoa dengan Tuhan.
Tapi kemudian dia membuat semacam distorsi. Jadi
Perpaduan manis paprika dan tomat menyatu sempurna dengan daging sapi yang lembut.
Butuh tenaga ekstra dan kepiawaian untuk mengatur gerakan kaki dan tangan.
Agar mata tidak kelelahan, Philly punya cara tersendiri untuk mengatasinya.
Ya, yang pasti doa terbaik kalau kita sebagai warga Indonesia pendukung dari timnas ini selalu mendoakan yang terbaik.
Jadi orang nggak bisa datang, hanya bisa take away.
Dapat menyebar kepada orang-orang sekitar yang awalnya mungkin kurang yakin dengan saya.
Mungkin jadi pelajaran buat pemain-pemain kita sekarang ya, Mas ya.
Untuk seolah olah menemukan.
Nah, di sini juga yang jadi primadona adalah sambal dadak.
Saya memanggilnya Syekh karena begitulah ia biasa dipanggil di sini sebagai orang yang dituakan.
Nah, itu kan mengurangi jam terbang wanita.
Jadi saya tinggalnya tuh di kos.
Hakim sempat naik pitam dan bersuara lantang menyuruh Mario untuk diam.
Kami mendatangi salah satu toko roti di Kedaung Ciputat, Tangerang Selatan.
Senjata api polisi dari Polsek Tambora terpaksa dikeluarkan.
Dia itu punya rasa terima kasih.
Hujan menjadi alasan bagi sebagian orang untuk tidak berolahraga di luar ruangan seperti ini.
Oke, komunikasi juga lancar.
Tapi Rasanya pasangan sama Liliana Natsir tuh kan waktu si Owi pasangan tuh Liliana Natsir tuh udah hebat. Karena itu jadi patokan. Di sini Gitu ya.
Keadaan manusia sendiri jadi merosot.
Bobotnya 20. Kemudian ada.
Dan bonusnya yang paling penting itu sebenarnya ini.
Kirimnya juga memerlukan waktu.
Dulunya ada petilasannya yang Sunan ke-9 Keraton Solo.
Kami sudah waktu balik sudah menggunakan itu Pak Cucu.
Batal lagi gitu. Nah, sementara ini.
Nah pendengar, segmen Australia Explained kali ini akan membahas hal tersebut.
Kalau kita lihat kemarin kan orang tua sempat mengajak anaknya untuk ke mall, ke restoran, berkunjung kepada kerabat.
Asesmen Anda terhadap kinerja polisi atas kasus ini, Pak Bambang?
Tajemin skill yang akan gue pakai.
Kalau kami cukup dengan hitungan menit.
Oh, tapi masih ada yang olahraga sih, Bo ya.
Itu mereka yang biasanya untuk dicari itu.
Berlindung dan ambil sesuatu untuk melindungi.
Kalau sudah legally binding, kenapa tidak bisa diimplementasikan?
Jangan sampai pesawat-pesawat itu sudah dibeli.
Atau sekedar agar budaya kereta kuda ini tetap lestari.
Untuk lebih memberikan kesimpulan sesuai dengan posisinya pada saat ini.
Ada beberapa provider yang nggak bisa.
Eh iya ya, masih banyak kekurangan. Iya. Eh iya ya, rakyat masih teriak, sembako masih pada mahal dan selain-lain gitu ya.
Melibatkan artis, model hingga selebgram. Kita langsung tanyakan ke rekan kami.
2,5 derajat dan selama 1,5 detik ini.
Jadi gue nggak tahu ya apakah fenomena ini gitu loh, bagaimana.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto.
Kami balik terus, Mbak, tidak pernah berhenti.
Yakni di Provinsi Aceh dan Sumatera Utara.
Kondisi hujan yang disarankan untuk berolahraga adalah saat gerimis atau tidak terlalu deras.
Sesar ini.
Tipsnya adalah ketika kita berolahraga sendiri menggunakan aplikasi.
Kenapa? Karena kita mau bakar lemak di situ.
Berbeda dengan kota lainnya, Jakarta seperti surga bagi para pecinta hewan.
Makan sudah full ya kan, perut kenyang.
Bahwa mereka pengen ya udah kampanye santai aja gitu.
Tapi kalau kayak sekarang gitu, ya tetap berasa tapi kayak udah biasa aja gitu.
Emas Antam dan atau Pegadaian itu udah ada di dua platform tadi.
Kita KPU di tingkat kabupaten ini hanya melaksanakan perintah dari KPU RI.
Jadi dari situ sebenarnya kelihatan bagaimana sejak era-era gubernur sebelumnya sudah ada rencana penataan trotoar, tetapi tidak berkelanjutan.
Dan ini menjadi apa ya, menjadi pertanda baik untuk menuju ke tahun 2022 yang lebih optimis untuk para pelaku industri pertunjukan.
Kalian tuh udah bisa gitu bersaing sama senior-senior lain di liga ini.
Alasan yang disampaikan Mario ini beberapa kali dikonfirmasi oleh hakim.
Mulai dari produksi sampai dengan daerah konsumsi.
Menurut data Organisasi Pangan dan Pertanian Perserikatan Bangsa Bangsa pada tahun 2020.

Kalau dulu mungkin di 2014 kita masih ingat dulu mungkin yang ngetren adalah Facebook ya, FB.
Nah, proses selanjutnya adalah sama seperti PCR.
Walaupun ini sebenarnya benar-benar presiden yang sangat buruk.
Lazim tiap Ramadan, berbagai hotel berbintang menyajikan aneka kuliner santap sepuasnya untuk pilihan berbuka.
Kira-kira kenapa siomay di sini jadi incaran warga yang mencari sarapan ya?
Karena berpotensi menimbulkan kepadatan arus lalu lintas dan kecelakaan.
Ini di set, udah nggak nempel ke tangan kita lagi.
Jadi satu komunitas dan juga satu apartemen semuanya harus di lockdown apabila terkena melihat ada satu orang yang positif seperti itu, Riana.
Peraturan yang melarang pengambilan air tanah ini mulai berlaku 1 Agustus 2021.
Dan kita sekarang punya instrumen yang disebut dengan PPKM skala mikro.
Nah, sebenarnya apa sebenarnya mekanisme yang diterapkan di sana untuk tracing dan juga tracking?
Awalnya seperti apa ya, memberikan satu deposit.
Dia takut dengan kekalahan gitu. Ini yang mana? Nah, inilah yang kita perlukan diskusi.
Alasannya adalah karena memang saat ini stok para pedagang beras di Pasar Cipinang ini cukup banyak.

Setelah 2 jam perjalanan, tibalah saya di Bandung.
Pada umumnya mereka ini bukan top predator.
Lambung saya kumat kayak gitu. Terus sembuhnya gimana? Sembuhnya pasti solusi pertama adalah harus makan dulu, harus diisi dulu.
Itulah sebenarnya paket dari reformasi itu sendiri.
Dan kalau emang itu keputusan yang terbaik ya gue harus bisa.
Kalau itu terlindungi dan ada di pasien, maka masyarakat akan percaya.
Harga beras di tanah air terus mengalami kenaikan.
Film pendek yang disutradari oleh.
Jeremy ini ada di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sekarang di Jakarta malah banyak kan diusir-usir.
Dikategorikan sebagai pelanggaran hak asasi manusia yang serius dan mencolok.
Mulyadi yang biasa disapa Kak Seto.
Masih ada waktu Bapak, masih ada 33 detik.
Terus kayak lu diperhatiin juga sebagai student atlet gitu kan.
Nah, ini yang barangkali menjadi elemen yang patut diduga disebut oleh Pak Luhut sebagai pihak yang barangkali.
Itu saja yang mereka butuhkan.
Saya bukan pakar budaya Indonesia.
Malaysia. Dan biarlah ini menjadi berkat khusus bagi Anda.
Saya melihat bahwa perkembangan kue sus sendiri ada dari tahun 19.
Saya juga mau ingatkan jika Anda ingin membeli set top box, jangan lupa harus membeli yang sudah berlisensi Kominfo, sehingganya nanti Anda benar-benar bisa menonton dengan jelas.
Jadi bagi kami yang mendalami gempa bumi,
Dengan kemeja yang santai, sikap yang rileks gitu.
Dan itu pertanyaan yang sering ditanyakan.
Di Kampung Pulo hanya terdapat 6 buah bangunan rumah.
Terus kita coba lagi ada ikan bakar Makassar seperti itu.
Oke Kak, nanti mungkin Abo ada merchandise dari 3 Point Jersey, nanti mungkin Vincent kali tanyain ini ya.
Dan selalu konsul kontak dengan tenaga kesehatan ketika ada hal-hal yang ya.
Kementerian lembaga menjadi tim tanggap insiden siber awal di setiap kementerian lembaga.
Agar tracingnya juga ditambah oleh TNI Polri.
Baik, masih belum bisa diketahui dengan jelas apakah masuk ragging atau bullying begitu ya Mas Reza ya.
Waktu itu awalnya aku tanyakan ke suami, cium bau ini nggak sih, kayak bau karat kayak gitu kan.
Gimana supaya BPJS tidak rugi?
Dari Mbak Tika, Indonesia Indikator. Betul sekali. Ini cara baca gimana?
Kini operasi penertiban juga dilakukan di berbagai wilayah ibu kota.
Kapas asli yang kita tanam sendiri.
Jadi di Kembang Jepun itu ada beberapa OPD yang di sana.
Satu kenalpot belum tentu terjual dalam sehari.
Makanya kita bisa tukar pendapat dengan universitas yang ada di Israel.
Berarti memang benar ada harga mencapai Rp450.000 untuk di kawasan Bau-Bau.
Menghindari paparan matahari langsung ke mata dengan menggunakan kacamata hitam atau menggunakan topi.
Vinto Nolan masih ada. Bahkan maksudnya model-model kayak Kevin Yonas kan baru rise juga posisinya tuh.
Jadi kadang sering pengen nangis juga karena bau menyengat gitu.
Pertama, soal status kepemilikan dan
Jadi IP, hak kekayaan intelektual berbasis karakter komik.
Narasi yang diciptakan oleh timnya Anies begitu ya Pak?
Ya, kita akan kembali dengan Anda mungkin yang masih keinget mantan.
Gitu ya. Nah, terus berikutnya ke sini alutsista kita tidak terlalu.
Dan 2 atau 3 hari.
Dan untuk membahasnya, malam hari ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Komisaris Besar maksud
Yang pertama yang kita identifikasi adalah ekosistem-ekosistem penting di mana sih di Indonesia yang masih butuh disupport, yang perlu banget disupport untuk konservasi.
Museum ini dibuka mulai dari tanggal 23 Juni.
Akhirnya ya udah dari situ mulai main beberapa kali di tahun lalu kan.
Jadi satu cabang bumi itu diwakili satu hewan.
Nah, kalau misalnya cabang olahraga lain kan bisa.
Huruf N untuk nutrition.
Yang 40%-nya merupakan lemak jenuh.
Dari 3 ribuan kasus tentara yang melakukan desersi atau kabur dari tugas,
Itu kewajiban kita, ada dana yang disisihkan.
Aman dan nyaman sudah lebih baik, belum benar-benar 100% sudah lebih baik.
Terkait dugaan pelanggaran fair play dalam pertandingan terakhir Grup A Piala AFF U19 antara Timnas Vietnam U19 dan Timnas Thailand U19 pada Minggu malam.
Nah Pak, memang kalau untuk evakuasinya itu dalam sehari biasanya sampai berapa evakuasi dan biasanya paling banyak apa aja tuh Pak?
Atau misalnya di X itu ada misalnya Anies Bubble gitu ya.
Memang kalau waktu-waktu awal tahun lalu.
Di Jakarta kami bisa mendorong agar harganya relatif di bawah 150.000.
Untuk perdamaian, atau mungkin setelah kita sukses.
Kiswah menjadi daya tarik tersendiri di masjid yang berdiri sejak tahun 2013 ini.
El Nino itu sudah terjadi sejak pertengahan tahun 2003.
Yang jelasnya ada 10 dusun.
Keadaan ekonomi, sosial, bahkan gempa bumi yang terus-menerus menjadi berita penting di dalam dunia kita sekarang ini.
Dan hanya 12% yang makan makanan manis.
Kadang waktu jadi ketua RW dulu ya sama RT RT.
Ya, tetapi juga ada pertandingan kelas dunia yang kita ngetes nyali kita.
Ya, karena di tempo hari dulu pernah ada isu juga soal alutsista.
Koalisi ingin sama-sama menikmati kue apa namanya kekuasaan itu.
Maka di sesi ini kita akan mulai dengan calon presiden nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo.
Ini yang sebenarnya dibutuhkan oleh masyarakat, bukan apa namanya tunjangan kehormatan atau pensiun bagi para wamen-wamen itu.
Namun memang pos-posnya itu harus jelas.
Tapi kalau sudah kejadian nanti pada lepas tangan.
Ataupun bahkan dari ahli.
Melainkan direncanakan oleh Pencipta.
Ya, kemarin saya habis operasi, saya kena karsinoma sel basal gitu ya.
Oke, Mbak Bibip, saya ingin ke aspek hukum tata negaranya.
Mengamankan di situ di daerah konflik tersebut.
Jadi salah satu kunci.
Pempek ikan tenggiri ini melalui dua kali proses masak, digoreng kemudian dipanggang.
Yang diprakarsai oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Miliaran rupiah dari pembelian tanah.
Antriannya makin panjang di akhir pekan.
Yang kadang kalau mungkin di dalam satu.
Untuk kepentingan diri mereka?
Kalian menyebut ini bisa survive di industri musik atau justru tantangannya banyak banget?
Jangan lupa suasana kabinet sekarang kan diikuti dengan rumor terkait dengan mundurnya Bu Sri Mulyani dan nama nama lain.
Tadi ditanyakan seberapa luas area yang mungkin terdampak apabila kita belajar dari gempa Cianjur.
Dengan timnya juga agak kurang bagus gitu. Tapi.
Bahkan kalau kita mendengar yang di luar sana bahwa
Melakukan pembatasan kegiatan kita, betul-betul kegiatan-kegiatan yang tidak perlu kita lakukan untuk mengurangi mobilitas.
Terutama para swing voters dan juga undecided voters yang jumlahnya masih tinggi sekali.
Dan sebenarnya nggak sulit ya.
12 months, it's sitting at 40% of household income being allocated to rent.
Di Kalimantan Tengah juga sebenarnya Presiden Jokowi juga sudah diputus bersalah.
Dianggap tidak cukup mampu untuk mendukung penguatan partai politik.
You can listen to this Off the Script podcast on website katadata.co.id.
20 tahun terakhir lah ya, pada waktu zamannya Pak Sutiyoso, kemudian Pak Fauzi Bowo kan punya program pedestrianisasi, ya kan?
Kalau dari berita-berita yang saya dengar.
Setelah ketangkap basah jual motor curian.
Takjil nasi padang, makan beratnya apa itu kira-kira ya?
Pemerintah beberapa kali sebenarnya melanggar putusan MK.
Itu tanpa gangguan pesan teks atau notifikasi Facebook yang masuk ke ponsel Anda.
Nah, ini yang jualan nih senyum-senyum nih, sama kelihatan kumisnya.
Bahkan lukisan juga terbengkalai juga sudah lama.
Walaupun belum semua ya, tapi menurut lu yang selama ini yang udah buat lu kayak.
Kita tidak bisa menyepelekan hak konstitusi dari warga negara.
Siapa yang boleh melahirkan di puskesmas.
Baik dari segi kebencanaan dan lain sebagainya.
Pada patung ukiran batu atau lilin.
Ya, saya berada di Kampung Bandol, Kabanaran, Kecamatan Purwokerto Barat.
Sebelum terbang, Master Tandem memberikan pengarahan kepada saya.
Bagi para pemudik di kilometer 203 plus 400.
Namun di Karanganyar, Jawa Tengah, dalang wanita Seruni Widawati dan Seruni Widaningrum
Manis pedasnya? Manis pedasnya pas, enak.
Kebiasaan berolahraga sejak kecil terbawa terus hingga usia Kak Seto saat ini.
Penyandang disabilitas yang menjalani perawatan di panti sosial.
Kemudian kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Artinya pemerintah akan mengambil langkah lebih tegas kalau misalnya melihat bahwa varian Delta Plus ini.
haluskan harga obat obatan untuk enam juta orang australia
Harus bottom up, tapi juga harus dilakukan fungsi-fungsi atau contoh-contoh yang ada di lapangan harus dinaikkan ke atas.
Dengan rumah sakit atau dengan dokternya saja?
Karena kita belum bisa, industri kimia kita masih belum bisa.
Kesaktian Panji Gumilang yang isinya hanya tulang, daging, kulit, dan darah?
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.
Tetapi kalau kita lihat Pertamax itu tidak masuk yang dalam kategori subsidi.
Maksudnya decide untuk nerusin di Kanada.
Bagaimana dengan kondisi ketersediaan bahan pangan di Indonesia?
Bang Ali, kita tahu Piala Dunia kali ini tuh banyak sekali cerita-cerita kontroversinya gitu ya.
Yang paling parah tentu yang pertama kali jatuh saat terkena tulang ekor.
Jadi harga dunia ini fluktuatif.
Nah, terus nih Mas, kalau misalnya di waktu sahur-sahur seperti ini, bagi waktunya untuk sahurnya Mas gimana?
Ya, membahas upah minimum seperti membahas upah.
Kita ngomongin soal bagaimana tradisi perayaan Seollal yang selalu dirayakan oleh masyarakat Korea Selatan.
Gak ada kaki gatel gitu kok buat main pro gitu gak ada?
Kiri kanan kulihat saja banyak tempat makannya.
Hipersensitivitas usus kecil terhadap asam dan lemak. Dan kalau dispepsia fungsional ini itu erat kaitannya dengan stres.
Presiden Partai Buruh sekaligus Presiden KSPI Said Iqbal mendorong agar hak angket tidak hanya digelar untuk pemilu presiden.
Jadi ya udah sekalian buat buka puasa.
Sama kasih alasannya kenapa.
Bukan cuma ayam, kedai yang buka mulai pukul 9 pagi hingga 10 malam ini.
Representasi pemerintah, sehingga mereka.
Jadi memang bisa dibilang tahun ini itu hasil aku paling baik untuk di ganda.
Kita mulai soalnya akan merubah juga paradigma perilaku anak.
Lolos dari jerat pidana seandainya mereka diproses secara hukum.
Karena anak juga menjadi sumber penularan ya.
Mau bergabung ke aliansi yang mana gitu.
Kenapa kok membentuk desa tanpa politik uang?
Lo kalau mau nggak habis nggak usah digunain ya Bang ya.
Namun dibalik kesan menakutkan, keberadaan gunung api dapat membantu manusia.
Kenapa? Pertama, tidak ada agunan di balik itu.
Masih banyak yang harus dilakukan dalam mengatasi masalah pendengaran ini.
Bigger cities where the options for healthy.
Bukan pemain Indonesia mungkin yang menurun atau kayak gimana.
Merayakan ini dengan sangat.
Tetapi secara catatan kejadian gempa bumi,
Desa Alol di Suriah dilanda banjir setelah bendungan runtuh pada Kamis pagi waktu setempat usai gempa Turkiye terjadi.
Bakal bikin promosi yang oke banget.
Nah, pada tahun 2021 faktanya Biro Statistik Amerika Serikat ini melakukan survei.
Untuk menekan penyebaran COVID-19 di Kota Bandung.
Semua tergantung permintaan pemesan.
Kondisi ini akan berbahaya dan berdampak pada daya beli masyarakat yang sangat menurun.
Sehingga setelah mereka ditempatkan di masing-masing wilayah itu.
Kami merencanakan untuk menambah kuota tiket dan juga untuk menambah kereta api tambahan-tambahan.
Di sini tuh diajarin yang namanya disiplin positif.
Karena di dalam negeri itu tadi kita tidak bisa melakukan penelitiannya karena orientasi untuk melakukan penelitian itu untuk pelayanan kesehatan kan tidak bisa dilakukan gitu.
Ia jadi salah satu teammate terbaik Pras di timnas.
Saudara David dengan kaki sebelah kanan.
Pak Bos, kalau misalnya batu yang digunakan untuk Apen Bayeran itu
Kalau kamu melakukan sesuatu hal pasti ada konsekuensinya.
Di banyak tempat secara nasional juga dicermati itu.
Memverifikasi ini ada pertandingan.
Tapi kami sebagai organisasi.
Kemudian juga rasa dari udang keringnya ini cukup dominan.
Kalau ya sekarang gara-gara lihat berita jadi udah nggak berani buat deket-deket sama terminalnya gitu.
Jadi total 180 tahun, artinya hampir 2 abad.
Jadi setiap hari kami intensif berputar, bergilir, minimal di dua kelurahan kita melakukan pasar murah hari ini.
Kita mulai dari episodenya Koroki ya.
Artinya dari tata guna lahannya harus diperhatikan.
Langkah Timnas Indonesia U23 di Piala Asia U23 terhenti usai menelan kekalahan 0-2 di Stadion Abdullah bin Khalifa.
Sebelum pas awal-awal lu belajar foto.
Ketidakpuasan yang bermuara pada gugatan dari partai politik.
Capek Mbak, kan macet kayak gini, istirahat dulu deh sambil nunggu gitu.
Piala Asia 2024 di Qatar tentunya menjadi ajang terdekat.
Tuntun dengan kuasa-Mu.
Jadi emang gak ada niat untuk menyelesaikan mengenai two state solution.
Bagaimanapun pasti tidak seluruhnya informasi yang disampaikan itu merepresentasikan kebenaran.
Ya karena adanya inkonsistensi.
Nah, ini yang sebetulnya kita bisa angkat nih.
Dengan memanfaatkan database kendaraan bermotor untuk tilang elektronik.
Memang ada dalam ajaran kita nebus dosa itu.
Pulau Wageo, Batanta, Salawati, dan Misol.
Kalau laki-laki masuk, nanti tidak bisa dikasih warna lagi.
Beras putih memiliki lapisan kulit yang sudah dibuang.
Jadi mudah ya kita bantu.
Tidak hanya mengembangkan teknologi untuk mengelola sumber energi baru terbarukan.
Gila, keren nih anak Bangka, mantap.
Laporan tahun BPJS sedang tidak merugi sekarang.
Dengan gulai kacang hijau seharga Rp10.000.
Ada beberapa statement yang menarik terkait dengan harga beras.
Punya masa dan punya integritas.
Dan jika kita melihat ini memang dari Dukuh Atas ini salah satunya.
Maksudnya film Yuni sendiri semua post produksinya harus dikerjakan secara virtual.
Ya, putri pertama pasangan Amin Syafuddin dan Novita Rahmawati ini.
Sukacita selamanya. Segera Yesus akan kembali. Jemput.
Nah, papa lu juga kan istilahnya dulu basket juga.
Kacang hijau berarti kelapanya berapa?
Meskipun berbeda warna begitu ya Pak, Pak Mahfud pakai baju putih, Pak Ganjar pakai kostum hitam begitu ya Pak.
Gitu kan. Ini kan yang kita hindari.
Para pencipta bekerja sama dengan Bumi Langit terkait penggunaan karya mereka.
Atau di Itaewon yang ini kan nggak ada penyelenggara ya.
Adanya satu saling mengisi kecocokan berbicara. Ya.
Udah bosen apa gimana?
Bahkan video prank tersebut sampai memancing reaksi dari warga sekitar.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Itu juga akan terus meningkat.
Warga tenang-tenang saja.
Di dalam kondisi tadi ada.
Jadi emang penting sih kalau menurut aku sih.
Lebih enak untuk bisa mendapatkan poin gitu.
DPR tentu harus menjadi lembaga yang.
Syarat dengan jawaban-jawaban Alkitab yang ringkas dan logis.
Yang ada berkaitan dengan penduduk setempat.
Yang mempengaruhi nasib kekekalan mereka.
Prestasinya Tontowi Ahmad.
Geografis dan kekayaan alam Singkawanglah yang menjadi salah satu magnet.
PT Kereta Cepat Indonesia Cina (KCIC) meminta perpanjangan masa konsesi Kereta Cepat Jakarta-Bandung (KCJB) hingga 80 tahun.
Kita dapat mengganti dengan gula alternatif.
Akibat teknologi nyamuk Aedes aegypti berwolbachia ini.
Karena surga di telapak kaki Ibu, saya yakin pasti bisa.
Berkat tendangan Brennan Johnson dari jarak dekat.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai yayasan itu sendiri, Mei, dan ada di mana saja dan berapa orang anggota timnya.
Ini ombaknya lagi cukup kencang ya.
Dalam panggilan telepon dengan Benjamin Netanyahu, Anthony Albanese menyatakan bahwa warga Australia marah atas insiden yang.
Oke, baik. Dari sekian banyak itu yang paling susah apa sih, Pak?
Kayak tempat mencelup gitu atau mengubah warna gitu.
Dalam segala hal yang kami lakukan.
Ini menyertifikasi bahwa ini sesuatu yang menyimpang.
Yang tadi saya katakan, Jawa Tengah, Kepri, Gorontalo, Sulawesi Utara gitu kan.
Banyak juga pelanggan yang berasal dari luar kota seperti Malang dan Bandung.
Karena kita sering sekali sekarang mendengar ini.
Dan berkaitan dengan kondisi lalu lintas.
Yang dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo serta 19 kepala negara atau kepala delegasi yang mewakili yang telah digelar di Lotus Pond Garuda Wisnu Kencana, Bali.
Nah, tapi kan otsus sekarang ini kan juga udah mulai bolong ya.
Begitu kami akan nantikan apa saja yang akan disampaikan oleh Presiden.
Sehingga menurut saya untuk perbaikan sisi pertama adalah bagaimana kalau
Kalau udah kebiasaan manis-manis, kita juga bisa kurangi perlahan.
Setelah dilaporkan ke UPT Malioboro.
Yang tidak dibangun oleh warga pribumi.
Bukankah mereka tidak waras lagi?
But the problem for me is I want to
Terus pas lagi ketemu di hari H, kaget gue. Akhirnya yang
Sementara Pemprov DKI Jakarta masih mengkaji usulan DPR untuk melakukan lockdown akhir pekan.
Nah, ini saya pengen tahu kira-kira takjil yang dirindukan apa?
Menanggapi jawaban calon presiden nomor urut 1.
Seperti pisang goreng dan juga mantau atau bapau tanpa isi.
Dan sebagian besar pembayaran itu dilakukan oleh orang-orang yang berusia 65 tahun ke atas.
Saya adalah seorang pembaca ya.

Ketergantungan terhadap opioid telah menjadi salah satu pembunuh terbesar di Amerika Serikat.
Selama periode kedua, jadi bagaimana? Berarti kan itu menjadi backfire nggak nanti ketika akan mengkritisi itu?
Lalu kemudian mereka itu ada cedera lanjutan gitu.
Ya, Riana, ini sangat menarik untuk kita gali lebih dalam karena otoritas China mewajibkan karantina bagi semua penghuni ya.
Nah, ya anggap aja PP Jakarta Bangkok.
Dan yang kedua adalah kalau masih ada uang lebih, masuklah kepada produk-produk investasi pertumbuhan.
Itu juga beberapa kali.
Bahkan sampai Cio yang udah ngambil S2 pun harus ngeberesin studinya dulu ya.
Habis itu hari kedua ini apa game?
Dengan mulai melemahnya pandemi COVID ini.
Say it was a miracle.
Ia mengatakan sama seperti petualangan memasak lainnya.
Dan 3 asisten wasit nilainya 100.
Dan sederet prestasi-prestasi lainnya.
Namun saat masa uji coba, lonjakan kasus COVID-19 akibat varian Delta terjadi.
Dicampur santan kemudian dikukus.
Nah, nanti kalau pas jam latihan.
Kita lebih fokus untuk
Hanya memang bagi Indonesia dan 19 negara lainnya.
Karena yang saya dengar ketika serangan ini terjadi dan ada masalah kemanusiaan, pengungsi dan lain sebagainya.
Ribu, Pak. Ya. Apakah ini sebenarnya juga sudah menjangkau supporter kita?
Mas Jose ingin identitasnya disamarkan karena sejumlah alasan.
Bang Ege, bagaimana kemudian Anda memprediksi narasi dan gaya komunikasi politik ketiga cawapres nanti di debat bertema ekonomi besok?
Untuk himbauan kaitannya dengan komposisi volume penumpang yang memang cukup tinggi.
Dan dari segi kebersihan, karena kebersihan itu juga pengaruh ke higienisnya ya.
Dan tarian bahagia anak-anak melepas matahari.
Barang beragam ukuran dikirim ke berbagai kota di penjuru Jawa, Bali, dan Madura. Tepat pukul
Kontraflow ini berlaku pada pukul 2 siang hingga jam 00 malam ya, begitu ya WIB.
Selain sebagai bentuk implementasi dan aktualisasi materi pelajaran IPA,
Dari situ lah di sela-sela.
Karena program makan gratis kan uangnya dari pemerintah.
Meski sudah banyak sarana parkir sepeda yang tersebar di area transportasi umum,
Nah, saat ini untuk mengetahui bagaimana antusias calon penumpang yang akan menaiki LRT.
Di negara tersebut ternyata juga tidak sedikit yang melakukan tindakan.
Sangat nyaman di tenggorokan.
Justru menunjukkan minat dan kemampuan mereka dalam bidang ini.
Tapi emang Dila ini kan narasumber yang udah kita lama tunggu ya.
Kami tetap mendukung pemerintah dalam hal ini sebagai pengawas pemilu.
Terkadang tidak dalam satu momen mereka dapat sejumlah rezeki ya, uang begitu.
And also school is going to be online for a long time.
Semua peraturan pelaksanaan yang sudah ada, yang kemarin sebenarnya dibekukan melalui putusan MK.
Agar komposisi terhadap kebijakan-kebijakan ke depan itu merepresentasikan suara masyarakat yang sebenarnya itu ketika tidak puas terhadap program itu.
Atau hanya di Kendari, kita tidak tahu.
Dan ternyata tidur miring kiri itu dapat membantu untuk
Karena seperti yang dikeluhkan banyak pelaku pariwisata bahwa masih dalam masa recovery, belum sepenuhnya pulih Bali ini.
tepung episode ini sudah mirip sama dijebusan ec recipe dari pdfk kalles
Sebagai teladan untuk Anda dan saya.
Kita beralih ke informasi lainnya tentang Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur yang kembali melontarkan guguran lava.
Pastinya buat season baru dengan rookie-rookie.
Di depan sana kan rame ya, tapi begitu masuk sini tuh beda rasanya.
Sebagai makhluk yang sama-sama mulia dengan laki-laki.
Kemudian dilarang mengangkut penumpang.
Lockdown juga. Jadi mereka kayak beli apa aja yang ada di situ.
Kita sudah mempersiapkan, cuman waktu itu kan nggak bisa keluar.
Di kawasan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
PT KAI menghimbau masyarakat untuk membeli tiket dari jauh hari dan memilih tanggal yang tepat.
Mudah-mudahan dapat langsung dikembangkan.
Dan tidak menutup kemungkinan sambil ini panen terus berjalan, stok kami bisa bertambah.
Tinggal modal latihan, tidur, makan di lapangan aja gitu aja.
Seakan saya disajikan pemandangan alam yang tak hanya indah.
Nah, toxic itu bukan institusi, Mbak Nana.
Tidak layak ketika ada masalah di rumah orang.
Dengan berbagai pertanyaan dan pernyataan.
Kalau sudah legally binding, kenapa tidak bisa diimplementasikan?
Ya, kalau misal kita gunakan logika umum yang kemudian berkembang.
Generasi Z ini antara rentang usia 19 hingga 34 tahun ini.
Pemerintah kita tuh sangat mendukung.
Hubungan internasional ya Bang Yoga ya.
Syair lagu yang menggunakan bahasa Biak ini bukanlah syair biasa.
Sebuah laporan baru menemukan bahwa kaum pribumi, non-biner, dan perempuan.
Maka itu harus diperhatikan baik-baik sebelum Anda ngeklik tawaran.
Dia belum lulus SMA bahkan.
Pasti kalau misalnya udah tahu basket Indonesia mah harusnya tahu Dede ya.
Anda cukup membayar Rp25.000.
Kenaikan ini menjadi dua kali lipat begitu luar biasa.
Minimal dari jam 9 pagi sampai jam 5 sore.
Namun deklarasi sebagai kampung wisata dunia terjadi di tahun 80-an.
Apalagi untuk kota sebesar Jakarta.
Tapi kalau kita berbicara mengenai syarat vaksinasi, kalau Mas Menteri juga merujuk bahwa.
Guna melakukan pengawasan dan memberikan masukan untuk evaluasi terkait kesiapan moda transportasi LRT tersebut.
Jumlah kadar gula normal dalam tubuh ini harus dipertahankan untuk menjaga kesehatan.
Terus seleksi tingkat sekolah dulu.
Oh, setelah Asian Games Hangzhou baru dikasih ke istri.
Yang dilakukan pemerintah Victoria guna mengatasi kurangnya pasokan perumahan.
Sebenarnya kalau misalnya kayak kemarin saya ngelihat Dejan sama Glow ya, mereka sebenarnya main juga udah polanya udah bagus gitu.
Sudah lama sekali ini ke mana saja itu?
Eits, tapi ini bukan wayang kulit, ini adalah wayang klitik.
Bagaimana kondisi di sana? Apakah semua logistik bagi para pengungsi ini tercukupi?
Nah, kalau Deddy kan berangkat dari istilahnya independen lah ya, tanpa ada media dari 2000.
Ini tentunya kita berharap kiranya pemerintah Saudi segera mempertimbangkan kembali ya pencabutan ini.
Bahwa tugas anggotanya bukan sekedar memadamkan api.
Jadi Twitter adalah tempat di mana.
Amerika Serikat sudah menghadapi epidemi fentanyl.
Ya, dan juga senang sekali ya.
Buatan Bombardier itu berada di landasan pacu.
Anak-anak kita divaksin keseluruhan, PTM kita persiapkan secara teknis.
Kalau tahun lalu karena kita mengalami.
Orang berlomba-lomba untuk menjadi.
Memang, tubuhnya jadi cepat langsing, tapi Norita juga jadi akrab dengan penyakit.
Dananya dipakai sesuai kebutuhan.
Apakah merokok atau tidak?
Dan sayangnya hingga saat ini itu tidak dijalankan.
Itu dari kuahnya, dari kuah susu.
Kalau mereka berkomitmen, ya gunakan saja jalur jalur resmi.
Apa saja yang ada di rongga mulut itu bisa mempengaruhi ya.
Memang ada kondisi-kondisi di mana diabetes bisa juga.
Karena teknologi yang makin berkembang, AI.
Apakah ini secara signifikan berpengaruh terhadap stok beras dalam negeri, Pak?
Jadi padahal efisiensi rasio itu harus 0,5.
Nah, menurut saya ya, lebih baik.
Mengurangi konsumsi lemak jenuh seperti yang terkandung dalam jeroan, kulit,
Sampai ke divisi 1 ikut latihan bareng mereka.
Gangguan pembekuan darah sebagai akibat penggunaan vaksin AstraZeneca.
Kemudian juga ada demo, walaupun kalau kita lihat trennya tidak sebesar di pilpres sebelumnya gitu ya.
Punya karya gitu loh. Dan Alip John mungkin di antara seniman lain yang membedakan, dia bisa main basket.
Semakin khusyuk, bisa membuat jiwa dan raga rileks.
Komplainnya adalah evaluasi supaya SEA Games berikutnya jangan seperti ini, apalagi SEA Games berikutnya itu di Thailand.
Berdasarkan Alkitab, apakah itu dosa?
Mereka menikah tanpa tercatat oleh pemerintah dan hanya dinikahkan oleh wali, yaitu orang tua mereka.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Perempuan meskipun sudah tua, tetapi dia tidak menyerah.
Kemudian yang paling penting berikutnya adalah penguatan stok pangan nasional.
Enggak sih, karena kita berada di lengan galaksi dan itu jauh banget.
Kan sudah WNI juga. Kan di peraturan di basket pun WNI harus main, boleh main kan.
Sehingga kadar lemak berkurang.
Lili, boleh nggak cerita tadi tentang deskripsi?
Ketika misalnya 40 orang itu menggunakan mobil satu-satu.
Alat ini untuk melakukan katerisasi? Sudah?
Dan kita sepertinya masih jelajah Sulawesi ini.
Begitu lawan yang defend, mereka kepleset tuh sama Irak tuh.
Daripada Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Suci, saat ini Anda sedang berada di mana dan di belakang Anda apakah itu karung beras?
Jadi bukan hanya dari pusat turun ke bawah, tapi ini benar-benar meningkatkan ekonomi dari level provinsi dan kabupaten kotanya.
Jadi support orang tua saya pengen saya main basket 6 tahun lagi itu ya.
Pembeli disarankan selalu mengecek daftar harga makanan dan minuman.
Bagian Hukum Pemerintah Kabupaten Deli Serdang membenarkan Pemkab Deli Serdang.
Jadi salah satu pemain yang paling quiet ya.
Jadi siapa pun yang punya kartu itu, mereka diizinkan kembali.
Bukan berarti internet gratis tidak penting.
Karena kalau kita tidak antar, makin tidak ada pemasukan.
Jadi nanti yang setelah umur 60 tahun ke atas dapat dulu, setelah itu baru staf-staf kami akan dapat.
Warung bakmi ayam bakar yang sudah ada sejak tahun 2020 ini dipadati oleh pembeli.
Damai yang membuatku bahagia. Tuhan.
Kasus lonjakan COVID-19 ini apakah juga berpengaruh terhadap nilai tukar kita, Bang Joshua?
Cuman kan liga mahasiswanya kan belum tahu nih.
Namun, becak motor di Palembang kini dilarang beroperasi oleh pemerintah.
Ia tak mempersoalkan keinginan KCIC sepanjang proyek dapat rampung.
Erick bawa PAN, ada Golkar, ada Gerindra.
Dan ini adalah kompleks.
Mas kameramen jatuh.
Saya ikut suami, kebetulan suami orang Amerika.
Jadi kita ingin merepresentasikan budaya Indonesia sendiri melalui Indonesian Night Market.
Selain itu, BPOM dalam halnya mengawasi dan juga menjamin mutu obat.
Nantinya ketan akan mengering seiring dengan air tape yang terpisah di wadah.
Untuk menyediakan properti mereka di pasar persewaan liburan jangka pendek.
Menteri Keuangan menyampaikan Bank Indonesia bahwa targetnya adalah 3,5.
Mereka bisa membawa barang maupun penumpang dengan jumlah lebih dari sepeda motor.
Malam hari ini bersama kami di Newsroom. Selamat malam Pak Silih, Assalamualaikum.
Dan misalkan ada tulisan up-nya ke atas nih, atau boxnya ke atas.
So if you know, kan masih satu tahun di SMA sebelum lulus.
Kalau sekarang udah ketok palu udah nggak ada.
Tapi di sektor apa?
Sisa penambangan tampak putih mendulang.
Ini kan yang sulit ini kan masyarakat yang harus kita beri, harus kita santuni, harus kita beri makan.
Cukup oke juga tuh di Summer League.
Putri Komarudin. Putri, ini kan paslon Anda, Pak Prabowo dan juga Mas Gibran mengusung visi keberlanjutan.
Lonceng yang berdentak menyentuh hatiku.
Mengimbangi itu. Makanya gue bilang kenapa.
Retrofit itu seperti dibugarkan kembali.
Nanti kita kasih 3 statement pokoknya.
Bocor itu mungkin ini ya.
Semua aset dan juga semua rekening.
Pernah menorehkan prestasi dengan membawa medali perak pada ajang SEA Games 1991.
Informasi yang kemudian membuat kita bisa bersiap-siap.
Atau habitatnya juga tetap sehat, kira kira apa?
Sudah bergabung dengan dialog kita malam hari ini di CNN.
Mimbar Suara Pengharapan, komunikasi keluarga, kesehatan, mendidik anak dan juga remaja dan pemuda.
Ada orang lain mengerjakan pekerjaan yang sama.
Tujuh pekerja bantuan, termasuk seorang warga Australia di Gaza.
Seseorang yang kelaparan biasanya akan cenderung memilih makanan yang tinggi kalori dan gula.
Liga mahasiswa di Indonesia atau di luar.
Umpamanya kok ada wanita di depan, sholat tidak?
Allah merindukan pelayanan kita yang sukarela.
Yang datanya dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Untuk menjadi seorang yang profesional.
Dash 8 dijadwalkan menuju Bandara Niigata.
Nah, ini yang agak muncul sedikit di perbincangan media sosial, biasa isu-isu.
Jadi ya pokoknya servis buat Pras gitu.
Aduh, kena leher. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh.
Ya, jadi ada dua sebenarnya alat yang digunakan untuk tes swab antigen.
Kedua, pastikan air tidak mengeluarkan bau.
Pengelolaan proses pembelajaran sebetulnya gitu ya.
Well educated, lama di Amerika.
Tetapi yang diperlukan sekarang adalah.
Pinjaman ini bukanlah tambahan penghasilan.
Rasanya itu 10 hari pertama kali itu, 10 hari pertama di Salatiga itu rasanya pengen pulang saya.
Mereka lah yang harus punya kuasa penuh terhadap uang.
Menembak di UJ itu angkatan saya doang, Om.
Nah, hampir tiap hari selalu dibayang-bayangi ketakutan akan kemungkinan sepi job.
Dan menyebabkan dua orang terluka.
Ini nggak ada isu di tingkat Rote Ndao ya.
Terus sebelumnya tuh di Kopo Margahayu Permai, tau gak?
Begitupun alasnya masih berupa tanah.
Pisang terhadap gairah seksual itu mitos.
Memang aku tuh kadang-kadang juga orangnya minderan gitu loh, Mas.
Kalau di Indonesia mulai sahur sampai buka bisa sampai hampir sekitar 14 jam ya kira-kira.
Tidak sesuai dengan yang diprediksi.
Lalu nanti hasilnya akan seperti ini.
Secara bergantian oleh rekan-rekan kami.
Bisa aja tuh dokter sports, dokter olahraga yang itu perempuan.
Merencanakan ada dana abadi.
Ah ya udah deh, udah umur segini juga.
Atau malah kayak cuma bunyi-bunyi piano dikit-dikit gitu.
Rekan Mbah Minto dalam konten YouTube.
Ember kecil ini diisi air bersih oleh Totok Pratopo sebagai media untuk pengembangbiakan nyamuk Aedes aegypti berwolbachia di kampungnya.
Puluhan anggotanya setiap hari bermain dan berlatih tanding.
Sekarang kan nggak ada itu pakai kaleng.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Lagi-lagi ini kan kalau saya melihat bagaimana security awareness di masyarakat juga ya.
MK tidak terhalang untuk melihat atau memproses hal-hal yang sifatnya kualitatif.
Jadi korban perlu bantuan baik dari support systemnya.
So what we're actually seeing this
Nah, itu sampai 2047 kalau tidak salah.
Karena di sini selama ini di fogging pun hanya sebentar terus banyak nyamuk lagi.
Kondisi tempat tinggalnya kita.
Ketemulah teman-teman yang memang menggunakan KRL ini setiap hari.
Cuman ada beberapa juga yang nggak kerja, nggak ada gaji istilahnya seperti itu.
Dengan jarak beberapa jam sebanyak 1 hingga 2 gelas. Kanza Tamarindora, Didin Iswandani,
Kalah jauh nih saya kalau dibandingin sama teman-teman adik-adik yang lagi ada di sini.
Dan ini hanya tinggal di wilayah-wilayah yang tadi sudah kami sampaikan tadi, Mbak.
Diet, for example, are low compared with the more.
Teknik dasar untuk pemula yang baru.
Lalu proses pemotongannya dan pembersihannya.
Buka toko atau apa kok? Oh enggak buka toko.
Menjauhlah dari area yang dekat dinding luar sebuah bangunan karena ini tempat yang paling berbahaya.
Apa Valtteri Bottas gitu kan, selama ini dia di.
Pada pertemuan kita dengan Pak Erick pada saat itu memang apa namanya.
Jadi memang ada proses.
Nah, ini juga harus hati-hati disampaikan.
Kalau media itu jelas bahwa media memang harus selalu.
Demikian tuntutan pidana yang kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini Rabu tanggal 18 Januari 2020.
Jika diperhatikan, SPKLU di Jalan Tol Trans Jawa tersedia setiap sekitar 200 km.
Mas Tera ini kan udah tampil di apa running target ini.
Kunci kontak itu kalau nggak ditutup.
Pak Syed, tadi kalau dikatakan oleh Pak Hilman.
Dan datang langsung melihat pembuatan bakpia di rumah-rumah warga.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Saya sendiri sudah 37 tahun.
That's how they image their environment.
Hal lain yang harus diperhatikan bagi orang yang kerap berkonsentrasi tinggi.
Itu logika secara umum gitu ya. Nah, kalau
Nah, kalau kita udah bisa sekolah nembak, wah kamu bagus nih, coba kamu masukin ke DKI.
Saya kira ini patut diapresiasi.
Dalam rangka untuk mendapatkan proses pengamanan suara, kemudian ini ada wacana untuk melalui jalur politik gitu loh.
Meneruskan perjalanan lagi, menjumpai sedulur Sikep yang ada di Desa Sukolilo, Pati, Jawa Tengah.
Sleep apnea merupakan gangguan tidur ketika seseorang mengalami henti napas selama kurang lebih 10 detik.
Kadang kita cuma dapat jumlah yang mau dibeli gitu kan.
Mungkin salah satu cewek tuh juga banyak navigator.
Orang termasuk 12 warga Australia selamat setelah berhasil dievakuasi.
Nah, ini kan sebenarnya yang merugikan pemerintah sendiri, Mbak Mai.
Kemudian akan diolah lagi menjadi bahan baku utama.
System that is overwhelmed and.
Di semester kedua, Mas Yuda.
Adalah Ahmad Tony dan sang istri Siti Aisyah.
Jadi ini tuh konsepnya seperti mengambil inspirasi dari zaman dulu dan kayak futuristik gitu.
Ya lu biasa ditonton sama orang tua lu, kayak gue nih dulu gue main basket biasa ditonton sama orang tua gitu ya. Bener.
Kalau di retail modern sudah mulai ya.
Nah, sementara Cak Imin yang digandeng nih cuman paham Jatim.
Bagaimana? Tertarik menjadi peternak tikus atau justru pemirsa geli memegangnya?
Abis itu dia itu pengen jadi.
Menjadi penjajah jasa sol sepatu di sekitar kawasan Cibuluh, Bogor Utara, Jawa Barat.
Nah, jadi habis beres.
Baterai-baterai tersebut dikumpulkan di sebuah ruang penyimpanan.
Berbeda dengan pendekatan yang konvensional.
Heat cramp itu ketika awal udah mulai kram otot ya, kelelahan, kram otot, tapi masih bisa berkeringat ya.
Wah, mantap ini nggak pakai alas.
Sekolah-sekolah itu berarti dapat.
Sehingga setiap bulan akan keluar 210 ribu ton.
Juni 2014 mungkin menjadi momentum yang terus melekat di benak warga Doli.
Daripada pelaksanaan badal haji yang dilaksanakan di tahun 2023 kemarin.
Ini betul inspirasinya justru datang dari sekitar kisah kisah sekitar Andini?
Diperhatikan dan sesuai takaran.
Kalau saya mewakili pasangan Amin, ya itu udah vitaminnya seorang Anies Rashid Baswedan.
Terima kasih semuanya, terima kasih. Selamat pagi.
Di sisi lain ketika Bapak menyampaikan itu,
Kekurangan rangkaian KRL di Jabodetabek.
Apalagi status Indonesia tuan rumah G20 ya.
Untung pelatihnya kenal Tera ya, kenal gimana karakternya.
Dan kepercayaannya masing-masing.
Sekarang kan di SM kan masih dipakai.
Nah, dari mana nih Pak stok beras itu bisa terpenuhi ketika misalkan data BPS terkait dengan luasan.
Setelah penelusuran ternyata itu dibuat di Rusia.
Tempat penitipan hewan memang banyak, namun tidak semuanya menerima penitipan reptil.
Miopia itu sekarang di bidang oftalmologi juga salah satu dari kelainan yang prevalensinya meningkat di seluruh dunia.
Salah satu tempat makan siang favorit dan murah meriah yang ada di kota Bandung, Jawa Barat.
Si Washington ya minimal playoff dulu lah, kasian si Bill kan.
kau mencari aku pengeleng eleng
Sinar matahari yang membahayakan untuk kulit kita itu adalah ultraviolet.
Lagi, tapi nyaman dan berkesan.
Tapi akan ada pihak-pihak lain yang melihat iklan serupa.
Yang saat ini sudah berada di lapangan.
Jadi biasanya kalau yang terjadi pada suku bunga di dalam negeri adalah yang dilakukan orang-orang.
Kebijakan PEN dan juga kebijakan belanja pemerintah pusat lainnya ataupun dan daerah.
Dan juga tiap harinya mereka cukup banyak pergerakannya.
Iya. Di Sirnas waktu itu mungkin sering juara atau gimana?
jadi bukan untuk tujuan penggerak atau mobil
Tambah tidak menghubung lagi, Nabi Nuhnya sudah nggak ada.
Kepada lembaga ataupun perseorangan.
Yang tidak akan pernah.
Bukan perkara mudah membudidayakan ikan sidat, karena sidat senang berada di air yang memiliki arus seperti halnya ikan salmon.
Pemilik sop buah sering kali kehabisan mangkuk karena banyak pemesan hingga menggunakan mangkuk melon.
Dikenal luas karena keunikannya.
Mengenai tiket nanti akan saya bahas lebih lanjut ya, Mas Richard.
Dalam tanda kutip matanya juga merah sempurna.
Karena itu juga udah hari H-nya banget gitu.
Nah, terus SMA 2 ketemu lagi di Medan.
Saya generasi ke-1, satu hari.
Efek pelangi juga tampak pada permukaan emas batangan ketika terkena pantulan cahaya sehingga lebih bernilai estetik.
Sebagai potensi berharga yang bisa menggantikan.
Oke lah, itu pergerakan yang cukup bagus walaupun.
Cuman kan biasanya dari misalnya barang kan ada di Al Arish ya.
Kini Gary telah bermitra dengan 17 petani di sejumlah pulau seperti Jawa, Sumatera,
Hampir di setiap wilayah itu memiliki
Coach Carel itu kan selalu bilang kalau dia tuh selalu cari minute play, selalu dia selalu bilang kayak gitu kan, selalu cari minute play. Oke.
Jadi kalau misalnya pemerintah menetapkan ya, dengan relaksasi harga sampai 6.000, nanti Bulog pun juga tidak akan mampu menyerap.
Lebih luas, tapi sebagai individu.
Data yang kita punya itu sekitar 160 triliun.
Oke, karena buatnya tuh nggak terlalu susah, di sini saya pindahin dulu ke tempat yang
Oke, kita akan beralih lagi untuk melihat slide terakhir. Ini bagaimana nih kalau kita melihat ini?
Hati mereka yang masih muda juga mengeras.
Jadi kayak di Sumatera Utara kita lebih banyak fokus kepada lanskap ya.
Sebetulnya bagaimana aktivitas di kantor KPK saat ini?
Tak hanya sebagai upaya untuk lebih mendisiplinkan pengendara.
Nah, di situ tuh tempatnya cetacean atau hiu, tempatnya paus dan lumba-lumba yang cukup banyak jumlah.
Tapi emang sebelumnya Mimin nih suka bola dulu berarti ya maksudnya apa?
Kita butuh data inflasi bulan Januari, bulan Februari, bulan.
Dan dia tidak bisa menikmati keadaan seperti kebanyakan orang bisa nikmati.
Tinggal sekarang memang aktivasi-aktivasi daripada mitigasi yang seperti beberapa waktu lalu kita melihat memang rambu-rambu sudah mulai hilang.
Dan ketua umum partai tertentu saja gitu.
Silahkan masyarakat bisa mengaksesnya.
Negara-negara Barat tidak akan, terutama Amerika.
Iya, pas itu kan ada yang kayak Jamar main.
Tentang bagaimana negara mengatur.
Siapa sangka wanita yang akrab dipanggil Mbah Sum ini.
Dan tadi dipenuhi dengan anggota dari Komisi 3 DPR.
Tanaman kopi ini bisa membantu perekonomian masyarakat yang dulunya sebelum musim tembakau itu harus kayak utang hijau gitu ke juragan.
Dalam waktu kurang dari satu minggu.
Sementara itu, di Kota Cirebon ada
Sehingga mungkin kita akan menjadi lebih sulit untuk mengontrol gerakan tubuh.
Saya lebih suka mereka dapat kenalan tuh di gereja.
Ikan asap dengan pendapatan mencapai 2 hingga 3 juta rupiah.
Begitu kan ya. Itu kan berarti bagaimana tuh?
Yang mungkin nggak semua orang bisa dengar atau belum terdengar sebelumnya gitu.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Ya dokter, dan kita mulai tahun 2022, jadi 5 tahun lah istilahnya.

Meski Ronaldinho tak menunjukkan skill maksimalnya saat coaching klinik,
Kalau tanpa itu ya mungkin support systemnya jadi tidak bisa berjalan.
Dan dosis kedua itu 67.
Apa saran Mbak Prita supaya tetap tenang dan juga fokus pada pelunasan?
Dan bagi saya, fatwa itu boleh saja membuat 1000 fatwa.
Selesai. Kalau tidak, pilihannya.
Sehingga perlu membayar pajak sebesar Rp300.000.
Biasanya kita minta bantu untuk bahannya saja, Pak.
Anak-anak muda yang sekarang sering disebut sebagai digital native ya.
Gubernur bisa sampai 1 sampai 2 T.
Tuhan ingin agar kita menghargai Dia.
Artinya kalau yang memang merasa sudah siap.
Maksudnya yang kejadian terakhir ketika saya serangan.
Itu gitu seperti itu kan. Datang.
Pada akhirnya, transformasi digital dalam dunia pendidikan tidak dapat dihindari.
Ininya juga dia udah kayak.
Iya, kalau tidak ada alternatif, ya kita harus istirahat di dalam kabin.
Jadi ini justru akan memberikan efek yang.
Kalau DBL kan gue gak pernah ikut DBL kan walaupun gue dulu basket.
Karena di mata beberapa pihak,
Dia akan berulang di bidang itu juga karena itu adalah bidang lemah.
Dulu kita sebenarnya idenya tuh melihat beberapa tempat wisata.
Yang selalu rutin adalah lompat.
Artinya nanti ya dari arah Cipularang.
Tapi tadi ke stasiun ini naik apa, Mbak?
Negara-negara sekutu Ukraina sedang bersiap untuk memperingati satu tahun invasi Rusia ke Ukraina.
Kondisi ini berpotensi memukul daya beli masyarakat atau konsumen.
Dia ini om modelnya kalau latihan tuh.
Dengan interval 21 hari setelah penyuntikan pertama.
Isu rencana Mahfud MD ini akan mundur.
Nah, kebetulan karena kita utamanya steak, jadi kita tambahin tuh ada steaknya di atasnya.
Jadi dulu itu ada.
Kita biasanya kalau mau nitip itu ya pasti karena ada keperluan.
Yang tentunya mereka ini menjadi target dari penjualan film film yang telah diproduksi tersebut.
Untuk semua pendengar yang bersama dengan siaran kami pada kesempatan ini, barang siapa dengar, serukanlah.
Mau gak mau dia ngambil pemain pemain yang istilahnya.
Bagi Miki yang pernah Miki lakukan selama bulan puasa ini?

Presidensi DK dipegang oleh Brasilia.
Kotoran ternak dan sisa sisa daun atau batang pasca panen tidak boleh langsung saja diletakkan di tanah untuk proses penggemburan.
Kepada pihak yang benar-benar paham cara merawat reptil.
Hari Sabtu nanti ya. Baru Sangat masih bisa berubah ya. Masih bisa berubah ya.
Mungkin selain kondisi air yang keruh dan arusnya cukup deras.
Kami tunggu para pendengar dukungan Anda.
Hukum dapat menunjukkan cerminan diri kita sendiri yang belum pernah kita lihat sebelumnya.
Misalnya kayak gitu, tata luas dengan lantai biasa.
Dalam arti ada yang kalau siang itu yang bukan jam sibuk itu dibatalkan.
Karena memang kan kita MK ini sebagai pamungkasnya Pilpres gitu ya, di mana 14 Februari yang lalu kita itu memilih kemudian ada kemenangan.
Saya nggak bisa mengekspresikan jiwa saya.
Ini kan sebetulnya produk-produk yang tadi saya sampaikan di Indonesia elektronik.
Juga sih, nggak tahu ya, udah tiba-tiba nyaman aja ya pakai barefoot gini.
Melalui sistem proporsional terbuka tidak mungkin.
Di sisi lain kan dia punya ada ruang atau lubang yang ada tiga yang di depan.
Pakai 2 telur asin, kemudian 1 lontong rawon.
Bagian kepala mainan dilubangi hingga rapi, lalu dilem dengan tutup pentil.
Sementara Pertamina kan tidak menambah kuota.
Kayak kan crossover kan gini kan. Tapi gue tuh selalu mantepin kayak
Boleh sampaikan salam juga untuk semua guru di sana dan juga untuk semua siswa tentu saja.
Ketika mulai rame harusnya kita mulai semakin aware.
Itu ingin sekali ada semacam kontrasting atau perbandingan antara kedua atau bahkan ketiga penampil ini.
Kalau tadi pagi saya mengatakan bahagia.
Pertandingan yang melibatkan dua kekuatan.
Di jalur mudik di Pulau Jawa saja.
Dua penyelam lalu mengibarkan bendera yang diikat pada tongkat.
Nah, memang itu namanya grinding, itu grinding.
Atau pihak atau individu atau setidaknya karakter yang toksik tadi berpotensi terbuka untuk masuk di situ.
Tek tek tek tek tek tek tek tek tek tek tek tek gitu.
Anda hobi berolahraga lari atau jogging?
Tanggal 12 jamaah bisa berangkat dan mohon doanya ini bisa lancar.
Digedor-gedor, digedor-gedor atau demo atau protes sampai akhirnya redis. Oh,
Mengubah dan memutarbalikkan kebenaran ini.
Sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita.
Eksistensi tahu Cibuntu tidak hanya di area Bandung Raya saja, tapi hingga keluar kota.
Namun kalau kita lihat bagaimana nantinya ini akan bergerak lebih lanjut terkait dengan penyelidikan.
Itu mengarahkan penyelenggara di tingkat kecamatan maupun desa.
Tapi untuk batu bara, kalau konflik berakhir, kita masih tinggi permintaannya.
That clients are really upset.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Penry Buckle untuk SBS News.
Dan semua penduduknya akan diampuni kesalahannya.
Baru saja kami juga mendapatkan informasi dari berbagai pinjaman online platformnya ini.
RUU Penyiaran mewajibkan verifikasi konten di platform digital ke KPI.
Mas Menteri, tapi memang sangat kritis.
Ini dia jajanan khas Tionghoa yang sangat populer di kalangan masyarakat Kota Binjai.
Ia menggabungkan teknologi, budaya, dan kearifan lokal dalam sistem pertanian di masyarakat Bali.
Iya, sebetulnya sih perubahan itu sudah dimulai sejak lama.
Menghancurkan lebih banyak rumah di negara bagian Queensland yang terkena sinar matahari.
Yaitu Gunung Poteng, Gunung Pajintan, dan Gunung Raya.
Membuat suasana Jogja karena Jogja itu kota spesial ya. Kota.

Baik, kami akan terus memantau perkembangan sistem pemilu.
Di semester kedua itu memang terutama di 3 bulan terakhir.

Karena janinnya menunjukkan tanda-tanda kelebihan berat badan.
Satu lagi karena Ali Budimansyah sendiri pernah bersabda.
Berbagai wahana bermain menarik dan karakter lucu.
Mengasosiasikan Anda pro-Yahudi?
Tapi pas pertandingannya gitu, kan udah dibilangin sama pelatihnya nih.
Gue udah bikin skrip bintang tamu selama 6 bulan ke depan.
Yang menjadi sasaran kita di tahap ketiga ini.
Nah, ini Bapak Ibu Dewan harus tahu nih.
Sehingga terjadi viral seperti ini.
Suka terbang nih, Dung suka terbang.
Selain tahu putih dan tahu kuning.
Meskipun kami harus terseok-seok melakukan prosesnya.
Ini membuat saya berpikir bahwa barang yang tadinya kita anggap tidak berguna lalu dibuang, Dia sudah ya 30 cm.
Atau kalau misalnya menyumbat aliran darah itu bisa misalnya tangannya merasa pegel atau merasa aliran darahnya itu tidak lancar dan sebagainya.
Fatayer memiliki rasa mirip seperti pizza keju.
Lalu kemudian juga satu fraksi dari PDI Perjuangan juga menyampaikan keterangannya.
Dan menurut paparan dari Direktur Utama PLN,
Masjid yang diberi konsep sebagai Masjid Musafir.
Apa duet lim gitu kan di Jatim gitu.
Dan Evita Nursanti dari PDIP yang paling menohok.
Selama menjadi member investasi ATG, ia tergabung dalam satu grup percakapan melalui handphone yang leader grupnya berada di Jakarta.
Dari hidup nomaden gitu kan.
Waktu itu sempat lihat kampusnya Binus di Jakarta.
To compete against, and they're never.
Dan juga Japek juga insya Allah tanggal 8 nanti udah jadi pelebarannya semua.
Kalau saya kan dari umur 18 ya kan sampai sekarang ya rutin gitu nembaknya.
Sebenarnya untuk PTM ini vaksinasi, khususnya vaksinasi terhadap siswa.
Kedua intoleransi, berikutnya adalah violent extremism dan terorisme gitu.
Siapa yang kemudian harus bertanggung jawab?
And we think that's impacting the whale's ability to communicate and navigate.
Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh untuk Denmark.
Yaitu menjaga keragaman dan memberikan.
Oke, ngomongin suara perempuan masa kini dalam Yuni.
Karena LPG itu subsidi kontennya tinggi.
Maka salah satunya adalah bahan baku.
Ilmu politik dan pemerintahan.
Jadi ini lebih panjang ya permasalahannya, tidak hanya soal alat swab yang bekas digunakan.
Nah, pada akhirnya apakah akan bahagia atau tidak ya tergantung dari bagaimana dua individu ini, baik Lesti ataupun Rizky Billar, menjalani rumah tangganya gitu.
Pada waktu dia datang di hari yang ditentukan.
Iya benar, karena tim-tim kan di Indonesia belum merata, Bu.
Ini waktunya kita produksi di dalam negeri untuk produk-produk yang memang kita bisa kerjakan, termasuk kedelai.
Dengan pidato politik Ibu Ketua Umum sekaligus perintah harian, dan karena peringatan.
Nah, biasanya asinan Bogor disajikan dengan kerupuk mie yang renyah dan berwarna kuning cerah.
Karena yang diisikan di situ adalah produk-produk.
Selain membutuhkan keterampilan suara atau dalam dunia pewayangan.
Dan memang kita seringnya makan sayuran hidroponik dan kita cenderung makanan vegetarian karena usia ya.
Untuk membahasnya sudah bergabung malam ini melalui sambungan daring ada Mas Viva Yoga Mauladi dan juga selaku Wakil Ketua Umum PAN.
Secara lengkap, secara konkret prosesnya seperti apa saat ini. Namun mereka semua menyatakan bahwa belum bisa bergabung bersama kita sore hari ini.
Tapi tetap dari sini kita juga punya semacam threshold tertentu.
Asimetri. Dan suara percakapan.
Ya semoga kita doakan saya bersama-sama lah.
Bukanlah hal yang mudah jika tanpa dukungan.
Penyakit kardiovaskular itu semua sudah bisa dilakukan di rumah sakit yang tingkat kabupaten.
Langsung banjir begitu aja tiba-tiba. Ini udah.
Barongsai merupakan tarian tradisional Tiongkok.
Menghukum ketua komite wasit.
Yang membentuk Tera sekarang nih, Tera yang suka telat.
Dan adik-adik berhasil melaksanakannya dengan baik.

Jadwalnya ya kalau tahu saya ini jam 9, sampai Cilincing, dari Cilincing nanti jam 12.30 ke Muara Gembong.
Dia masak di instastorynya itu lo emang hobi dari dulu apa emang?
Ada. Karena lucu, Bapak Ibu bayangkan, mengendalikan inflasi dengan kenaikan suku bunga.
Dan sudah berdiri selama 20 tahun.
Begitu jam 9 mereka sudah tidur.
Setelah itu di atasnya diletakkan kain kasa khusus dan diberi lem agar batu melekat kuat pada lembaran kain kasa.
Tapi implementasinya nanti adalah lurah dan kepala desa.
Yang lainnya gitu kan ya. Dan Dengan harga.
Namun sebelumnya karena sudah lama sekali kita tidak berjumpa ya.
Dan tadi Michael James titip salam ke gue katanya.
Nah, jadi coklatnya ini akan kita ratakan, kita bentuk di atas roti yang sudah tadi kita isi keju ya.
Serikat Buruh Kepolisian Victoria menganggap peraturan baru tersebut.
Penolakan pembelian kereta bekas disertai alasan yang jelas.
Ada yang juga yang mengajak lebih ekstrim juga.
Yang ada di Kabupaten Ujung Timur Pulau Jawa.
Persoalan tersebut muncul karena banyak warga yang tinggal di kawasan kumuh dan padat di pusat kota.
Sekarang alhamdulillah dari kemarin 350 ribuan sudah menjadi 1 juta, tinggal kita teruskan trennya.
Nah, itu dari SMP itu pas lagi udah mulai karena lingkungan gara gara lingkungannya banyak yang basket, itu mulai masuk klub atau gimana tuh kok waktu SMP itu?
Bahkan jumlah korban jiwa akibat erupsi Rinjani.
Sehingga harus dikeringkan terlebih dahulu di bawah terik matahari langsung.
Kita memotivasi aja biar dia menjadi anak yang berani, anak yang cerdas. Ibu yang berprofesi sebagai
And this is in sport, right? I think to a lesser
MWC is highly immaterial.
Oke, kalau kemudian kita bicara soal program vaksinasi yang saat ini mulai menyasar kaum remaja.
Yang sama-sama memiliki visi untuk menyebarkan perdamaian.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Gue sering lewat situ soalnya lari lewat depan 11 gue.
Menarik juga sih ditonton musim depan.
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Jakarta.
Yang merayakan komunitas pertanian.
Hal ini dikarenakan pihak FIFA mengharuskan lokasi pertandingan Stadion Gelora Bung Tomo.
Tetapi tentunya banyak hal yang kami laksanakan karena kami anggap ini penting.
Salah satu yang merasakannya adalah pusat konservasi orangutan yang terdapat di Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Jadi kayak apa nggak stabil, kayak misalnya beberapa hari yang lalu itu sempat menurun untuk kasusnya, tapi habis itu naik lagi.
Atau yang dikenal dengan Imkanur Ru'yat, yaitu tinggi hilal 3 derajat dan sudut elongasi 6,4 derajat.
Yaitu memprofilkan para pelaku atau calon pelaku.
Ya, yang pasti sih energi sama feedbacknya nggak akan semasif kalau kita lagi lakuin konser yang nyata gitu, yang live gitu.
Katolik, Islam, Konghucu, Buddha.
Jadi ada sekitar 104 individu yang sudah diidentifikasi, menjadikan Teluk Saleh ini tempat kedua terbesar di Indonesia untuk populasi hiu paus setelah Teluk Cendrawasih di Papua Barat. Yang pertama? Papua.
Ruslan Acim jadi duta TikTok IBL.
Tempat tempat rumah hiu ini?
Di sebelah kiri dan kanannya terdapat ruang yang disebut pawestren.
Kalau udah gini udah nggak bisa diam terus. Karena diam sedikit kita pasti garing. Oh iya tuh udah mencoklat deh.
Akhirnya strategi politiknya kan berubah.
Yang kedua ya memang wajarnya karena memang saat ini Indonesia, timnas kita ini bisa dikatakan bisa menjadi idola masyarakat Indonesia.
Seandainya BKN ataupun instansi yang kemudian.
Pembalap apa women in motorsport pasti pembalap perempuan kan.
Terkait dengan apa yang harus dipahami oleh masyarakat, terutama yang memiliki hubungan yang tidak baik begitu.
Usai Jepang angkat kaki, masjid dibangun kembali pada masa pemerintahan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 yang bernama muda Dorojatun.
Ya kalau lelah tentunya menyarankan untuk beristirahat aja.
Team. Everyone talks about Bali.
Ada persoalan di tol sama di Pelabuhan Merak ya.
Jadi acara Indonesian Night Market ini annual flagship dari PPIA UNSW.
Dan tentunya data-datanya harus diverifikasi kembali supaya tepat sasaran.
Bolanya bisa disaksikan tanpa pagar.
Karena politik dan sistem pemilu yang berbiaya tinggi.
Nah, itu bisa dibilang ya kita tahu ya cepet banget lah ya, Bo ya, untuk seorang.
Tapi kan sebenarnya banyak banget cewek-cewek yang lebih yang anak motor.
Karantina wisatawan mancanegara yang datang ke Bali.
Tadinya warnanya nggak gini, tapi ini gue stikerin.
Apa ya, isu-isu hubungan antara manusia dan alam.
Jadi di sini program ini kita fokus untuk mengembangkan produk dari serat daun nanas itu.
Hal ini membuat LCGC dari Daihatsu Ayla akan dijual dengan harga terendah 115 jutaan rupiah.
Yang kedua, belum ada efekasi daripada apa namanya ini.
Selamat datang di Jawa Timur, provinsi penghasil tebu terbanyak se-Indonesia.
Karena kan Cak Imin tuh terkenal ya.
Oh ya, bumbu masakan yang digunakan Oslezat Resto langsung diimpor dari Turki loh.
Itu akan ada pertandingan antara peringkat 5.
High risk match ini yang harus diantisipasi.
Tidak ada perlu saudara tutupin.
Biaya ini sudah termasuk untuk perawatan dan juga pakan yang sudah disediakan hotel.
Pernah mati itu tahun 2019, mati hampir kurang lebih 3 ton itu mati.
Dan kita harapin sih di kemudian hari, di ke depannya ini lebih banyak support dari Indonesia.
Dalam konteks apa pun lah.
Dengan adanya siklus tadi, itu yang diukur.
Di sepanjang Jalan Ahmad Yani, banyak dijumpai toko oleh-oleh yang menjajakan kerupuk kulit dan dorokdok.
Mereka menggunakan karunia-karunia.
Habis makan mandi itu siang harus tidur tuh.
Pada saat tertentu mereka di Omah Kendeng di Pati ini.
Mengatakan pemerintah federal harus berbuat lebih banyak.
Mungkin menunjukkan positioningnya sebagai calon presiden yang kuat dengan gagasan gitu.
Nah, vaksin AstraZeneca kalau kemudian dia teruji dalam 4 tahapan uji keamanan itu.
Jadi setiap tahapan di dalam penyelenggaraan pemilu ini berpotensi adanya gugatan.
Kalau harga bagus ya bisnis bisa lancar. Kalau harga turun tentu saja akan sulit berusaha kan karena.
Untuk jadi tempat kuda-kuda mereka beristirahat.
Banyaknya yang mantan timnas, yang legend-legend Indonesia dikumpulin sama dia.
Saat memasuki pelataran Masjid Namira di Jalan Raya Mantup, Lamongan,
Karena mereka tidak bisa menanggung risiko.
Jadi kemungkinan kalau ada event seperti Car Free Night, insya Allah akan meramaikan kawasan ini.
Pasokan ikan yang ada di Pasar Pabean berasal dari berbagai negara.
Gitu. Kalau Eclair tahu? Eclair kurang tahu.
Kemudian didiamkan, dicampur dahulu, kemudian didiamkan sampai dingin.
Keterima kan. Cuman nggak diambil. Jadi sebelahnya tuh rada gimana. Tapi ada beberapa guru yang setuju-setuju aja. Soalnya kan kenapa Sultan milih Telkom, soalnya beasiswa kan. Ngebantu orang tua juga kan. Mm-mm. Iya, iya.
Sedangkan kita yang di sini, kita dapetnya sekamar bertiga.
Atau mulai dengan sedikit selengean juga bisa gimmick.
Kira-kira permintaannya banyak dari kalangan mana saja nih Pak Toto?
untuk segera sms atau telepon ke nomor awr di delapan ratus dua puluh satu seribu enam puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima
Tapi sepertinya akan sulit sekali untuk mendamaikan apa kedua negara ini gitu.
Tapi publik menganggap semacam ada excuse dari kepolisian untuk menelusurinya dan kemudian hilanglah empat nyawa.
Ini kan Yayasan Indonesia kan nasional.
Laporan Anda langsung dari kantor MUI Pusat Jakarta.
Yang disebut rahasia negara itu misalnya orang desersi, strategi pertahanan, intelijen.
ini sudah bukan berhasil take on
Tetapi ia tidak menuruti perintahnya.
Konten kreator tentu sangat berbeda dengan lembaga penyiaran.
Ini merasakan langsung dari oven.
Nah, pada saat debat nanti apakah kemudian Mas Gibran akan lebih banyak menjual program ekonominya Pak Jokowi?
Atau memiliki risiko tinggi penularan virus corona.
Nyetop kendaraan bermotor tidak boleh masuk.
Perempuan terbunuh akibat kekerasan.
Saat menjadi komisioner KPU di pemilu 2004.
Pada dasarnya, membawa barang di atap mobil boleh secara hukum.
Setelah menggunting pola gantungan hiasan kaca mobil, pola dijahit dan diisi dakron.
Itu artinya gimana menurut Mas Owi berarti?
Padahal kalau kita mengikuti pernah mengambil satu.
Kalau nggak sampai dinikmati sampai terakhir.
Mereka ini kita lihat memang ada beberapa faktor.
Terbukti Kabupaten Sumba termasuk dalam daftar daerah termiskin di Indonesia.
Di sini The Fed mengatakan bahwa inflasi di Amerika Serikat ini memang berindikasi bisa cenderung persis ataupun akan cenderung cukup fundamental ya.
Have a key to the gym because no one's there.
Yang lu pasti ngeluarin uang buat beli bakar-bakar bensin gitu kasarnya kan.
Itu gara-gara Jepang datang sama Cina.
Nah, berbatasan langsung dengan Kampung Arab Ampel.
Atau misalkan sebelum Ko Jojo ada orang lain gitu?
Jadi kita sudah masing-masing terlihat melepaskan ego ya.
Karena kalau misalnya tidak diatur, naiknya signifikan.
A little bit problematic in terms of the what they have.
Dan sedangkan dia 20, jadi kita masih bisa masuk buat main mixed double.
Bangsa ini harus setiap saat diingatkan.
Jadi coba tolong dilihat, Mas Yuda, harga di tingkat petani sampai hari ini masih baik atau tidak.
Dengan menggunakan cairan atau larutan tertentu.
Setelah sekarang ini, wah itu dia Praimas tahu gitu.
Proses terakhir adalah pengemasan.
Optimis banget sih sebenarnya sama apa yang terjadi di akhir tahun 2021 ini kan.
Saat ini, keraton memiliki 10 kelompok pasukan yang disebut bergada.
Apakah sudah dapat diketahui misalkan?
Dulu belinya mobil mewah itu Porsche misalnya itu berapa?
Sebagai pulau terluar terselatan NKRI.
Saat semua pasar kami tutup, ekspor kita tidak bisa kita lakukan karena bandara kita lockdown.
Untuk bisa masuk pelatnas jadi juara dunia, pemain dunia tuh nggak masuk banget.
Jadi ya karena kan ini ya pertamanya pasti hobi ya gitu.
Kiri, nah ini tekuk.
Kalau misalnya untuk perempuan 165 ke atas, kalau misalnya laki-laki 176 ke atas lah.
Waktu itu kan juga nggak ada rookie rookie combine.
Anda dapat menemukan guru musik yang cocok untuk Anda.
Ya kalau aku sih kan memang udah ada penangkal ya.
Apa ya, punya tinggi dan punya tembakan juga yang cukup bagus ya.
Dunia usaha meminta isu mengenai pengupahan tidak dibawa ke ranah politik, terlebih dipakai dalam bahan kampanye di tahun politik.
Kan kita bukan karung, gue bilang.
Bagaimana atau kurikulum yang diterapkan di Ponpes.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru,
Di mana itu akan menjadi handicap bagi seseorang.
Tapi kalau tidak, sebagaimana as usual yang kita lakukan sekarang ini.
Secara tersirat, logo ini berbentuk kalderon Olimpiade.
Allah tidak akan membubuhkan tanda persetujuannya.
Oh, Pertama masuk Liga Mahasiswa nggak ada. Terus yang terakhir pandemi.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Saya nggak meyakini kalau cawapresnya dari NU itu.
I think we have really revealed that there's a connection.
Dan memang, jadi di sini tempat saya berdiri ini.
Kalau lagi belum dapat orderan ya mangkal aja nungguin orderan dapet.
Tapi bagaimana kemudian masyarakat bisa mencermati?
One good place is to go to your local music store because they'll have people there who are music tutors.
Gambaran nanti implementasinya adalah di Korlantas dan Perhubungan.
Meskipun kita bisa mempertanyakan mengapa MK mengeluarkan putusan yang.
Strategi pendekatan kebijakan publik dan lain sebagainya.
Bahan baku utamanya adalah tepung ketan, gula, dan air.
Nah, ini akan sangat membahayakan karena Israel tidak lama lagi mereka akan melakukan serangan secara langsung ya.
Saya kira itu kita percayakan kepada aparat.
Berarti kalau kata coach Inal nggak ada alasan lah ya.
Saya dari umur kecil saya suka belajar bahasa.
Lo kerja gitu, tapi kan itu satu event yang gede gitu.
Walaupun kita juga melihat ada dissenting opinion dari para hakim MK.
Kawasan ini bahkan menjadi salah satu lokasi syuting drama Korea Itaewon Class.
Bukan Asia semua, maksudnya di atas kertas kan ini bisa emas.
Lalu kondisi pangan dunia dari kacamata Anda seperti apa?
Nah, tentunya untuk pemberian dosis ketiga ini sampai saat ini kita belum ya mendapatkan aplikasi.
Dan dalam teks penjualan senjata alutsista.
Pada pertunjukan barongsai segera dimulai.
Makasih banyak Mbak dan Mas.
Pernah. Biasanya kalau pelanggan ada yang baik, dia mesennya satu nih jadi dua.
Dan secara umum memperpanjang usia manusia ya.
Oke, kita doain semoga Andra terus sehat, sukses di rumah tangga dan karir selanjutnya. Gitu. Amin.
Nggak menarik bagi pengusaha tadi.
Mereka. Sembari tetap waspada.
Semua karya yang dihasilkan sejak 2019 ini biasanya dipesan untuk hantaran atau kado kepada orang yang spesial via media sosial.
Seperti polisi, mungkin tukang sapu jalanan gitu kan.
Nanti korban apabila ini terbukti.
Dimulai dari mengurangi secara perlahan hingga menjadi kebiasaan.
Nah, untuk itu dibutuhkan kalian juga harus dimiliki bagi seorang freelancer adalah pengelolaan keuangan.
Cuannya lumayan ya, sempet paling gede tuh omsetnya di 14 apa 15 juta.
Selamat pagi bahasa Indonesia.
Namun harus ada komitmen tegas berkekuatan hukum.
Ini dia yang namanya Sultana. Langsung aja kita cobain ya.
Kita lanjut panen lagi.
Lengkap dengan solar panel dan sanitasi.
Tapi lu tau gak dia sempet boxing dulunya?
Nah, ini jangan sampai ada kontraflow.
Konten kreator menjadi profesi baru bagi masyarakat Indonesia.
Jadi itu lima krisis yang berjalan bersamaan.
Kalau kalah ya sudah, berarti besoknya kamu harus bisa caranya gimana supaya besoknya bisa juara, bisa.
Di umur 17 tadi yang di Gresik itu. 18 tadi. 17, 18.
Kemudian tahun depan bisa lebih banyak lagi.
Sebelum pandemi, kampung ini mampu menghasilkan 500 juta rupiah setahun.
Yang itu tuh bikin gue amazed banget.
Namun ada pula menu steak unik yang disajikan dengan cita rasa Nusantara.
Selain itu, ada pula mie khas Batam lainnya, yaitu mie sagu.
Iya, sesaat, tapi ternyata sampai besar dia senang.
Baik, mungkin saya sedikit memulai dulu bahwa Jasa Marga tol ini.
Di mana salah satunya mengizinkan peran serta dari beberapa negara.
Gua rasa sih akan menarik ya di SEA Games ini tuh, bukan masalah kita dapat emas atau enggaknya, tapi melihat tim ini, tim penuh guard ini didukung dengan seorang Anthony Beane yang sangat
Ya, kalau menurut saya kalau tinggi ideal untuk perempuan 155 deh. Ya, kalau untuk laki-laki 165 itu udah minimal ya.
Demi memenuhi kebutuhan hidup.
Diharapkan pada tahun baru Cina kali ini segala urusan bisnis dan keluarga berjalan mulus, manis, dan legit.
Mencuri. Tuhan mengacu pada banyak aspek di sini.
saya menonton basketball dan saya bilang oh saya benar benar ingin bermain basketball di sekolah
Informasi terkini dari yang tukang demo, ya, dari yang saudara-saudara saya melakukan demo.
Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby.
Jadi lebih cepatnya di Surabaya aja.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Tergantung turnamennya bentrokannya sama turnamen apa.
Tapi apa sih rencana dari KJRI sendiri, Pak Eko, untuk merangkul masyarakat Indonesia yang ada di sana?
Halo, saya. Dan topik hari ini kita bakal ngomongin sesuatu yang fundamental gitu.
Oke, tapi Undang Undang Cipta Kerja ini kan dianggap menguntungkan pengusaha ya.
Mereka dipaksa antri berjam-jam untuk memperoleh satu tabung.
Enggak kok, udah gak pakai trik trikan lagi gitu.
Enggak deh di pro gitu. Itu emang berapa lama, Kak, di PJ waktu itu? SMP itu.
Kemudian PKB, genetikanya kan DNA-nya kan partai pemerintah gitu loh.
Ketika mereka bekerja di suatu perusahaan itu justru merugikan mereka.
Solusi untuk beberapa tantangan terbesar masyarakat ditulis dalam buku Alkitab.
Kemitraan itu yang harus terus adaptif.
Kita memperhatikan juga bagaimana cerita anak ketika menceritakan kegiatan yang mereka lakukan.
Jadi taunya SMA 6, SMA 70, SMA 82.
Yang merawat bayi macan tutul tersebut.
Baik hukum KUHP maupun hukum agama.
Yang ada di dalam kantor MUI tersebut.
Jadi biar supaya begitu dimasukin.
Untuk mengadakan minuman bersoda.
Jadi bener-bener kayak basket tuh udah jadi dosisnya.
Namun, Italia sedang mempertimbangkan rancangan proposal.
Namun tentu ini kami masih menunggu karena agenda makan siang.
Apakah ini juga hal yang wajar sebenarnya?
Seperti di Maluku, di Papua, di Gorontalo.
Ini potensi pertumbuhannya bisa lebih tinggi lagi dibandingkan tahun ini. Baik.
Untuk mengecek PCR-nya, si polymerase chain reaction-nya itu berarti?
Biasanya kalau misalnya kita mengkonsumsi makanan di malam, tentu saja gula darah pada kasus-kasus yang diabetes.
Jaminan Kesehatan Nasional. Itu menjadi dana yang paling banyak menyerap pembiayaan. Berapa
Menjatuhkan pidana penjara oleh karena itu kepada terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi.
Seperti kelompok usaha bersama yang memproduksi sandal dan sepatu.
Kalau 500 ribu aja diambil.
Kentang, ayam, dan telur yang ditumis hingga matang.
Itulah perempuan idaman mertua-mertua di Sumba.
Sebenarnya kalau signature move tuh nggak ada yang spesial banget, paling gue nembak 3 point kan.
Jadi udah aku nggak tahu kan awalnya aku bisa masuk ke French Open atau enggak.
Ya beruntung lah kalau gue bilang sih ya.
Kedua, aksesibilitas dari kalau kita anggap Nusa Dua sebagai tempat utamanya yang penyelenggara WWF ini.
Kehadirannya di beberapa ranah karirnya.
Reformasi tersebut membuka celah bagi pemilik properti.
Dan bisa memberi positivitas.
Akun Twitternya sempat diretas pada pertengahan Agustus 2020 yang lalu.
Iya, jadi kita pun juga termasuk yang harus mematuhi ketentuan pemerintah Saudi.
Kita menghadapi lima krisis secara bersamaan.
Yang melibatkan Ponpes Al Zaytun sendiri.
Ada highlight dari salah satu pemain gitu? Ya, kalau Althof tadi gue mungkin tambahin ya. Althof main bagus itu saat dia ngelawan
Banyak kota-kota yang direbut di Crimea gitu.
Selama bulan Ramadan, Antam akan memproduksi produk emas.
Banjirnya agak tinggi dan itu pun hanya mungkin sekitar 200 sampai 500 meteran, setelahnya itu hanya sekitar satu lutut lah.
Melakukan groundbreaking pembangunan gedung kantor PT Bank Mandiri Persero, Gedung Bank BNI 4.
Eh, lu latihan pon di Citra atau di sini sih?
Yang mau memberikan tambahan modal kampanye.
Kalau tidak salah. Jadi rasanya tuh kayak, oh bisa nih saya bayar gitu loh.
Angka ini naik dibandingkan 2022 sebesar Rp71 juta.
Permainan berakhir setelah ada yang mencapai poin 11, 15, atau 20.
Karena target pemerintah adalah untuk mencapai herd immunity-nya adalah di Maret 2021.
Ini sambil dikipas-kipas biar dia nggak nempel.
Bumbu-bumbu pertandingan final antara Argentina dan Prancis pun menarik.
Dan kemudian kedua hal tadi, yaitu ekonomi.
Iblis suka memecah dan menaklukkan rumah tangga untuk memecah belah masyarakat.
Memang banyak sekali ya bornya.
Memang penyidik sekarang ini masih menghitung.
Waktunya 2 menit, dimulai dari Bapak berbicara.
Maka kita harus bersedia bertemu dengan Dia di dalam kedamaian.
Selain tadi pemerintah memberikan regulasi.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Pria yang akrab disapa Odi ini sudah puluhan tahun bekerja menjadi supir dan pemandu wisata.
Kalau terjadi inflasi pangan, maka kita buru-buru melakukan upaya, melakukan intervensi yang begitu besar supaya inflasi yang disebabkan sektor pangan itu menurun.
Saya akan mengacaukan dan memutarbalikkannya.
Memang secara match up PJ ini sama Rans.
dan juga berbagai insentif dari pemerintah.
Roma 6 ayat 23 menuliskan,
Ada dua cara pengembangbiakan tikus, inbreeding atau outbreeding.
Karena konflik tidak hanya terjadi di Gaza.
Nah, soal AstraZeneca sendiri ini kan sudah mengumumkannya.
Kan? Kalau terlalu ringan, kita bisa pegang satu atau dua dumbbell.
Ingin tunjukkan ke penonton?
Karena memang Pertamina menerapkannya itu sistem distribusi.
Langganan udah lama, jadi nggak usah disamperin lah ibaratnya. Jadi.
Masih bisa melalui Jakarta Cikampek.
Ada tiga komponen utama untuk suksesnya pelaku UMKM ke depan.
Lalu mungkin besoknya baru pagi, lalu besoknya lagi pagi.
Lega, lega, lega. Nggak, gue sering.
Inilah Gria Anggrek di area Taman Koleksi Kebun Raya Bogor.
Kendati demikian, Kementerian BUMN akan memperhatikan remunerasi yang didapat.
Jadi dari kedua belah pihak itu harus sama-sama sadar.
Dan saya akan menunjukkannya kepada Anda.
Yang sama juga tidak menggunakan 4 pelarut tersebut.
Ya berseberangan dengan Pak Prabowo dan akan dirangkul?
Supaya kecepatannya yang bagus adalah di atas 40.
Nah, perfilman tanah air Indonesia, tanah air kita terus menorehkan prestasi meskipun sedang masa pandemi.
Pada 5 Mei 2023, bus TNI Angkatan Laut Lantamal 5 Surabaya, Jawa Timur menerobos perlintasan kereta api saat sebuah lokomotif hendak melintas pada perlintasan kereta api di Jalan Kolonel Sugiono, Malang.
Pancernya Masjid Gede Kauman. Itu.
Tapi kelihatannya untuk mereka yang masuk kalangan menengah, pembelian barang impor tuh mungkin tidak dilakukan setiap bulan lah.
Bagaimana membuat satu makanan gitu ya.
Meskipun obat ini hanya tersedia dalam kasus tertentu melalui dokter.
Nah, cost structure itu yang harus kita diskusikan bersama dalam menentukan nanti HPP.
Sejak invasi Rusia atas Ukraina.
Total antara impor yang dilakukan pemerintah maupun yang dilakukan oleh swasta.
Tanpa pendamping, berpindah-pindah apartemen yang membuat biaya membengkak.
Maksudnya momen apa yang buat admin sendiri ngerasa.
Usai digoreng atau dibakar hingga masak, daging malon siap disandingkan dengan lalapan timun, kubis, selada, dan tomat.
Dan juga teknologi itu akan suatu saat akan menjadi murah.
Bahwa negara-negara non align itu kadang-kadang sekarang sudah.
Terkonfirmasi misalnya berkaitan dengan data yang.
Kita pergi ke Singapura, kita pergi ke Hong Kong, kita pergi ke Jepang, kita pergi ke Amerika, kita pergi ke Eropa.
Jadi kami bilang mikroba yang ada pada lingkungan gitu, pada tanah, pada daun.
Satu, memang rawon itu favorit saya.
Karena tiap tim udah punya fotografer masing-masing soalnya.
Karena menurut saya dengan teknologi yang ada, merek impor itu sangat membantu saya pas lari.
Gerakan tari pria halusan biasanya untuk karakter-karakter halus seperti Romo atau Resmono.
Jadi larangan supporter away datang.
Banyak motor bolak-balik dengan orang berbeda.
Karena aku ngejar pesawat jam 5 pagi.
Tapi kami melihat bahwa peluang itu akan semakin banyak karena kenapa, Mas?
Kalau sudah jadi anggota DPRD ya.
Kalau mereka perlu bantuan atau perlu dukungan gitu. Atau apa?
Roster beton berwarna abu-abu yang terbuat dari semen dan pasir.
Hakim juga sempat habis kesabaran ketika mendengar jawaban Mario yang berbelit-belit.
Pada 2017, ia pernah merasakan pahitnya gagal panen akibat El Nino.
Ini tadi lu sempet bahas, sempet ada singgung dikit soal rookie combine nih, Wit.
Yang kedua, ini akibat dari panik.
Fasilitas Puskeswan ini meliputi poli, laboratorium, hingga tindakan bedah.
Untuk di rumah tuh contoh.
Namun masih belum jelas skema yang akan digunakan.
Untuk menerima layanan kesehatan.
Sebagai pengibar bendera tadi jam 10.
Mulai dari rekayasa lalu lintas.
Mereka tidak hanya dari Cianjur, tetapi juga dari Sukabumi dan Kabupaten Bandung Barat.
Tapi ada juga terjadi mungkin seperti bycatch.
Tapi kenapa tetap memilih untuk mangkal di sini, Pak?
Saya belum berani mengatakan apakah ada gimmick-gimmick spontan.
Agar hasilnya ini benar benar akurat.
Dan merasa kulitnya lebih sehat.
Prawira, SM, dan PJ gitu.
Banyak yang berlomba-lomba ingin menduduki kursi prestisius.
Dan apakah angka ini terus menurun?
Dalam beberapa tahun terakhir ya.
Juga kalau mesin terlalu overheat, kemudian ada oil leaking ya, kebocoran oli atau saluran BBM, itu juga bisa menyebabkan kebakaran.
Dalam salah satu acara tahunan teknologi dan telekomunikasi terbesar di dunia ini.
Atau enggak nasi yang fibernya tinggi.
Namun, tepat di depan kantor utama terdapat situs sejarah Gua Jepang yang bisa menjadi destinasi wisata sejarah.
Kalau begitu bagaimana prediksi dari Bung Toel sendiri mengingat bahwa Jepang sendiri seperti tadi Bung Toel katakan peringkat 17.
Itu buat badan, Bu, gimana, Bu, kalau makan kencur, Bu?
Jadi tiap malam itu 10 malam terakhir ini kebetulan ada sholat tahajud juga.
Dan menurut data Dirjen Bea Cukai 2019 dan 2022, 90%
Nah, yang ketiga itu medan magnet. Artinya kalau karena medan magnet, sebentar lagi kereta tuh akan melintas.
Ketua Bidang Perkereta Apian Masyarakat Transportasi Indonesia, Aditya Dwi Laksana menjelaskan,
Berolahraga di usia senja juga dilakukan oleh
Tidak lupa selalu ada alunan musik dari gamelan yang mengiringi pertunjukan.
Ketika kita mengingat bahwa ada salah satu putra presiden, putra sulung presiden.
ada tempat yang banyak perjalanan antara australia dan negara negara itu
Kemungkinan besar ekonomi Indonesia kolaps.
Jika nantinya diundang dalam satu forum bersama dengan baca pres dan juga cawapres.
Sementara untuk ikan tuna beku harus dikirim terlebih dahulu ke Ambon.
Lantas sudah masuk musim panen raya, kenapa impor beras tetap jalan?
Kami tetap kepada gagasan apa sih yang ingin didengar oleh rakyat.

Baik tol maupun non-tol terhadap perjalanan pemudik sampai tempat tujuan.
Melindungi tenaga pengajar, kemudian siswa didik.
Ini kemarin sih kebetulan dikenalin sama temen kan, katanya ada tempat buat anak-anak.
Mas Ruby, ini sesuai dengan headline kita hari ini.
Jadi peremajaan iya untuk masalah keselamatan dan kenyamanan.
Masjid ini berada di Gang Mama Winata, Jalan Cihampelas, RT 02, RW 05,
Di situ juga mudah dicari.
Tapi kalau gue lihat rosternya timnas elit muda kan.
Ada asbak, ada sandal juga.
Mendapat dua siklus 190 tahun total.
Kami mulai dari SMK karena alhamdulillah kami mampu untuk mengcover itu.
Ketemu Tangerang West Bandit.
Tapi apakah sampai ke bawah? Rasanya kecil banget kemungkinannya.
Sebanding dengan manfaat dan hasil pertanian yang semakin produktif.
Latihan yang diberikan oleh orang tua Prastawa cukup ketat.
SMP, SD pendek banget pokoknya.
Halo pendengar Manihani, balik lagi bersama gue Sarah Ariyanti.
Gen kita akan ditambahkan di situ.
Kalau mereka yang lebih 1 tahun, kenaikan upahnya sesuai dengan struktur skala upah.
Jadi kita suka sekali dengan sayur-sayuran.
Thank you banget juga udah ngajakin gue ngobrol.
Sekali jenis-jenis makanan tradisional yang kami hidangkan.
Terhadap zonasi zonasi ini harus dilaksanakan.
Begitu. Dia menikah sama yang kebetulan yang ditemani berboncengan ini.
Maka yang perlu sekali Anda lakukan adalah membagi di bulan April ini.
Sebanyak 4,5 juta.
Mungkin nanti supaya nggak ganggu operasinya Korlantas.
Dari situlah, Irfan Amali bekerja sama dengan salah satu teman kecilnya.
Yang pasti, jangan sia-siakan hari libur Anda ya.
Kasih tertinggi dengan menciptakan.
Memegang teguh tradisi dan budaya menjadi prinsip hidup warga Sumba.
Ingin mempertanyakan lebih jelas dan ingin diperjelas.
Dan yang menjadi polemik dalam hal ini bukan hanya soal dari tes wawasan kebangsaan saja.
Tangan kanan ambil di depannya, di dalam sini.

Di lingkup mereka sendiri.
Ikatan Dokter Anak Indonesia Jawa Timur menyebutkan.
Untuk pertama kalinya, Tol Cisumdawu beroperasi secara penuh
Untuk pengobatan dan terapi pasien COVID-19 di Indonesia.
Memang belum ditentukan siapa namanya, tapi siapa pun juga sudah memperkirakan.
Tapi di Bali United udah beberapa bulan nih, gimana kok rasanya?
Maka, penting bagi Anda sebelum berangkat mudik untuk merencanakan perjalanan.
Sukma mengaku tinggal di rumah tersebut sejak menikah dengan Andi.
Sekiranya divonis bersalah, itu betul bisa dijatuhi hukuman yang maksimal.
Hitung mundur boleh. Hitung sama-sama kita hitung. 3.
Nah, ini PR yang menurut saya juga harus segera di apa.
Dengan edukasi-edukasi tentang perdamaian.
Jadi saya membayangkan bahwa para tersangka sudah bisa mempertimbangkan atau menghitung-hitung.
Kami bahas malam hari ini bersama Putu Winastra, Ketua DPD Asita Bali. Selamat malam, Pak Putu.
Dengan jumlah yang mau dikasih berapa.
Dia mendukung apa yang menjadi programnya Anies gitu kan.
Kita tuh nonton sesuatu yang ilegal.
Ini berawal dari niat Pak Endut untuk menjual bakso di kalangan menengah ke bawah.
Pemberian fomepizol hanya bisa digunakan untuk korban dalam gejala awal.

Latar belakangnya itu seperti apa?
To provide more ammunition and more types of systems.
Biasanya pasar untuk Asian market itu maksimum satu minggu.
Kan orangnya itu kan mestinya ya 100% kan ya.
Saya akan 2 minggu quarantine di Kanada dulu.
Kapan hasil itu bisa diterima oleh Kompolnas?
Sama terus ditambah lagi kalau pada saat grooming ya, dia kan dikasih obat anti kutunya.
Nah, itu lebih parah dari undang-undang agraria kolonial.
Isu climate yang paling heboh kan ya.
Ini dia setangkap sandwich goreng.
Dia ya ngirim CV segala gitu.
Biaya ini sudah termasuk untuk perawatan dan juga pakan yang sudah disediakan hotel.
Ingin sekali bermain pickleball yaitu dengan teknik ding.
Nah, untuk connectingnya nanti, ini kita menggunakan baut dan plat.
Dan itu akan menimbulkan masalah berkaitan dengan persepsi pasar, persepsi ekonomi, persepsi politik.
Sudah dipersilahkan untuk mendaftarkan diri untuk menggunakan vaksinasi dengan dosis sisa yang tidak tergunakan oleh.
Cermat dalam melihat peluang cuan menjadi salah satu kalimat yang tepat.
Yang itu juga membuat identitas, kondisi fisik, dan mungkin riwayat jamaah haji mengenai kesehatannya.
Yaitu mengganti patung kelinci dengan hewan yang lebih sesuai dengan habitat alaminya.
Pertunjukan musik yang akan terjadi secara offline ya.
Lalu juga ada di sustainable finance.
Untuk nyeri kronis dalam jangka panjang.
Yang tadi saya sebut mungkin dari kita ada kenangan-kenangan.
Adalah US Pharmacopeia ya.
Bahwa memiliki kendaraan berarti memiliki resiko dan konsekuensi tambahan.
Karena kan Pak Jokowi juga punya peraturan presiden loh.
Kayak ya aku kepake gak sih?
Karena ganja yang di Thailand itu tetrahidrokanabinolnya rendah.
Tidak mudah untuk mendapatkan 7,6 juta dalam satu tahun.
Ada dua menu andalan di kedai ini.
Hari itu, Jaslyn kehilangan suaminya dan anak-anak kehilangan ayah mereka.
Para netizen jangan lupa kalau melihat sesuatu harus dari berbagai sisi.
Garut ini bagian dari apa yang saya ceritakan tentang
Mereka baru akan berjalan setelah diizinkan oleh Alvarez Yapen.
Dan saat ini kita harus mengakhiri program acara ini.
Sebagai media rehabilitasi orangutan Kalimantan.
Yaitu Saudari Yuliniati Zendrato yang beralamat di Jalan Kartini 2, Gang Masjid 2, nomor 3.
Untuk tahun ini belum dikeluarkan.
Rolua ini pasangannya dimakan sama sambal ini.
Serbuk terbaik berasal dari kayu jenis meranti atau jati Belanda karena berwarna dominan putih.

Minat berkaitan dengan keinginan atau daya dorong. Keduanya harus sejalan. Tanpa dorongan minat, bakat
Hospitality kepada tenaga administrasi, hospitality kepada customer service.
Kita akan selalu dukung apa yang menjadi langkah Anda ke depan.
Kok, tapi sebenarnya kan si Vincent juga mungkin tahu ya.
Ketika sedikit kemudian postingan-postingan yang ada di Twitter, artinya apakah kemudian membuat timnya ini tidak.
Dan kesenjangan antara pendapatan dan biaya perumahan semakin melebar.
Termasuk tingginya permintaan akan makanan nabati dan hambatan psikologis.
Punya KTP bukan berarti sudah dewasa dalam hal finansial.
Butir pertama disebutkan nama yang tercantum tidak memenuhi syarat sebagai aparatur sipil negara atau ASN.
Enggak sih, enggak ada itu. Soalnya dulu enggak terlalu serius basketnya. Enggak yang kayak tahu kayak di luar Bandung tuh basket yang bagus tuh ini, ini, gitu.
Hal yang sama nanti kita bisa terapkan di pilkada pilkada.
Tapi saya mau ke Bu Yenti. Bu Yenti.
Buat tampilan sepeda berbeda, tutup pentil ban ini juga untuk menjaga tekanan angin ban.
Tak hanya menanam, kelompok petani ini juga melakukan proses pasca panen kopi mulai penjemuran, penyangraian, hingga pengemasan kopi.
Atau 0,71% melibatkan penggunaan miras dan menyebabkan 201 orang tewas, 184 luka berat, dan 400.
Kami hanya ingin mengingatkan bahwa PDI Perjuangan dalam keadaan sesulit apa pun.
Kali berturut-turut pada tahun 2017, 2018, dan 2019.
Kasur menggunakan vakum khusus.
Meskipun pasangan yang lain belum ada wapresnya ya, cawapresnya ya.
Tapi sering kali kita itu kalah dengan
Ke Anies itu sebenarnya sudah melalui proses yang panjang.
Dan nanti sampai minggu depan itu 75 orang.
Soalnya sering langganan juga sini.
Mas Mark Anthony dan.
Pada waktu zaman gue SMA kelas 3 waktu itu.
Dan kemudian juga salah satu faktor juga adalah perjalanan.
Lu nggak akan bisa menjadi seorang Michael Jordan gitu.
Dan juga pemberian ini merupakan pendidikan.
Untuk kendaraan terjangkau ramah lingkungan tersebut telah ditetapkan dan diberlakukan.
Ini membuat proses memasak akan lebih lama.
Pastinya juga disandingkan dengan kebutuhan dan kemampuan.
Kalau Mbah Rebo pindahin hujan dengan proses mistis, kalau yang ini secara ilmiah.
Namun, lagi-lagi alasan ekonomi tak bisa terelakkan.
Karena ya memang mau tidak mau kita harus ada lah pendidikan spesialisasi itu yang ditingkatkan kan.
Bedanya, kue yang awalnya tiga lapis dibuat menjadi belasan lapis tipis dan jadilah lapis legit.
Anda bisa memilih sendiri ragam bakso yang ingin disantap untuk selanjutnya diberi sayuran dan disiram kuah.
Ke pihak IBL kapan akan diumumkan.
Ketika Anda sedang berada di dalam gedung bertingkat tadi ya.
Tanggal 6 dan 7 Juni baru ada public sales atau penjualan secara umum.
Kalau komunitas di Kenci Tamani ini kurang lebih ada 30 orang.
Dan ini tugas yang tidak mudah untuk adik-adik ya.
Nggak tepat pada orang-orang.
Dan kita juga adalah mitra utama Conservation International yang ada di Indonesia ini.
Sebagai contoh, di Atambua ada satu rumah sakit.
Sampai anaknya bisa kerja Katadata kayak gini kan.
Prastawa masih belum berhasil membawa pulang trofi IBL Champion.
Saya nonton di Durban, pencet juga.
Karena tahu benar karakter mereka.
Mengapa sepertinya setiap orang memiliki pemahaman yang berbeda mengenai hal benar atau salah?
Aktivitas luar ruangan, dan pertemuan sosial.
Itu yang disebut dengan kelompok swing voters gitu ya.
Bahwa banyak sekali anak-anak kita yang kurang gizi, stunting.
Dibuka sedikit dengan patokan tulang tempurungnya.
Mulai hari ini Saudara RAT saya minta untuk dicopot dari tugas dan jabatannya.
Terkait dengan hal tersebut juga, saya akan minta bagaimana pendapat Asita, audiensi yang dilakukan bersama pemerintah Provinsi Bali.
Karena ketika pertama kali.
Tapi kan ada jurusannya menembak.
Dan itu kematiannya terjadi di rumah sakit, bukan di puskesmas.
Dimulai dari mencoba melompati rintangan setinggi 60 cm hingga meningkat ke papan setinggi sekitar 1,5 meter.
Namun yang membuat ruang sidang termasuk hakim terkejut.
Nah ke Gresik itu, di Gresik itu aku udah nggak ada partner, aku pemain double.
20 years ago, the next best time.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang terdamparnya ikan-ikan paus jenis pilot.
Setiap harinya asisten sales manager di sebuah hotel di Jalan Setiabudi, Kota Bandung ini selalu menggunakan penata rambut seperti gel dan wax.
Gimmick juga bisa menutup kalau kita kelihatan agak bingung sedikit.
Pemiliknya mengatakan ide mencetuskan kreasi ini berawal dari kesukaan sang kekasih akan minuman manis.
Para pedagang ini mengalami penjualan yang cukup lesu begitu Syaza.
Bapak tadi apakah bisa dimaknakan sebagai Bapak menerima vonis itu sebagai orang tua?
Oke, baiklah kalau begitu terima kasih Miki sudah berbincang dengan kami. Terima kasih.
Katanya ya. Yeah. Oke. Oke. How was your
Mengenai geopolitik, mengenai pertahanan, dan lain-lainnya. Saya kira kurang memberikan.
Artinya aktivitas seperti ini, kegiatan.
Dengan jumlah seperti banyak.
Kemudian berupa penyampaian-penyampaian informasi tentang rawan.
Contohnya misalnya, kita ambil misalnya pusat perbelanjaan.
Kalau di Jogja itu kan ada.
Di ruangan ini Anda bisa meluapkan kekesalan seperti pertama kali putus cinta.
Jumlah memadai itu adalah 3 kali pengeluaran rutin bulanan.
Oh, terima kasih Mbak Dia.
Akhirnya ya gue sempet udah hopeless lah hitungannya sebenarnya.
Mungkin kita juga pernah mendengar ada seorang selebriti yang memilih untuk tinggal di rumah sewa.
Seorang juru bicara ATO mengatakan.
Kemudian berkembang menjadi bercak merah yang mulai muncul dari kepala dan menyebar ke badan.
Baru kemudian di ujungnya menggunakan kompor listrik.
Dan itulah yang membuat kita akan betah dan senang berada di tempat itu.
Sebelum dua acara itu, Westlife telah lebih dulu tampil di beberapa kota lain di Indonesia pada tahun ini.
Oleh karena itu, masyarakat harus pintar-pintar memutar otak dalam memenuhi kebutuhan.
Minta ya udah gitu kan, kita pasti kasih, kita.
Dengan harapan dapat mengedarkan lebih banyak uang tunai ke dalam perekonomian.
Mas Faruk, bagaimana suasana Ramadan di Turki, khususnya di tempat Anda berada saat ini?
100. We really would prefer.
Tetapi sudah atau sedang menjabat sebagai kepala daerah.

Untuk jenis layanannya rumah sakit tadi saya sampaikan dibagi empat.
Ya, baik. Ini kuncinya adalah sistem terbuka harus dialihkan menjadi sistem tertutup.
Menjadi salah satu dari 3 SD yang mengawali tes genus ini.
Ada 60% lebih yang puas dengan kinerja Jokowi.
Ada hal-hal yang tidak sesuai dengan ekspektasi tanda kutip.
Antara filmmaker Indonesia dan Australia.
Kita kira tentu hal itu tidak akan terjadi lagi.
Kemudian ada masjid ini begitu sekali manfaatnya besar sekali.
Pelestarian lingkungan dan mengurangi emisi global.
Dan mungkin yang absen ini.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Sekaligus Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Kabupaten Badung.
Waktu itu masukkan Jimmy Butler, sekarang Tobias Harris gitu.
Ini juga sebuah pilihan.
Dinilainya sudah hampir 100 miliar.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman mengenai cara-cara untuk memperkenalkan bahan-bahan asli Australia.
Untuk memitigasi jika terjadi.
Setelah itu bisa dikembalikan untuk sepeda listriknya.
Belum lagi tanah di daerah situ itu tanah lunak, Mbak.
Alang-alang, kayu secang, daun ginseng, ketumbar, jahe, dan bahan-bahan lain.
Jadi sungguhnya tidak ada urgensinya sama sekali.
Supaya tidak mudah puas dan tetap rendah hati.
Sehingga mereka bisa mendapatkan akses pendidikan tinggi dengan murah.
Karena bagaimanapun juga tugas atau fungsi konservasi itu sesuatu yang jangka panjang.
Nyawa dan kesehatan khususnya anak-anak itu tadi ya.
Tapi memang kami bebaskan senyamannya mereka.
Banyak ditunggu nih, Bu. Selalu ditunggu nih kayaknya kalau gue ngeliat di komen gitu kan.
Ia akan dilarang berjualan di kawasan Malioboro.
Berarti lu sekarang total di kuliahan kemarin pas 4 tahun ya? Pas di Telkom.
Namun, setiap jenis minyak itu biasanya digunakan untuk hidangan tertentu. Ada sih opsinya. Kalau minyak goreng kita biasa itu kan ya.
Yang dulunya kecil, kemudian membesar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Menjelang Imlek, Sukma membantu kedua mertuanya.
Salah satunya yaitu sebuah Al-Quran yang ditulis tangan.

Namun yang tidak kalah penting tentunya keberadaan kue-kue kering seperti kue kastengel dan si favorit banyak orang nih, si manis nastar.
Dalam surat keputusan penonaktifkan yang kami peroleh dari sumber istimewa ini.
Enggak juga ya. Mungkin banyak yang minta foto aja.
Belum makin parah ya.
Dianggap telah memiliki kekebalan tubuh secara alami.
Ada beberapa pemain yang dihukum karena.
Apakah ada pengajian atau mungkin ada tarawih bersama, tadarus bersama seperti itu?
Ya, ini merupakan event yang bagi kami.
Perindustrian, dan anggota DPR yang lain.
Begitu atau skemanya ada yang berubah?
Kemudian juga di Romawi kuno juga seperti itu.
Saat penyidikan itu saya banyak berbohong.
Salah satu cara membantu pemerintah.
Sehingga dasar itulah kami memperbaikinya agar nanti di AFF maupun juga di Piala Dunia kualitasnya.
Dan yang paling penting, biar lebih aman, bisa juga menggunakan helm seperti ini.
Singkawang juga memiliki banyak pantai.
Impor tahun ini ada kecenderungan lebih tinggi dibanding impor tahun lalu.
Ada yang dirawat jalan dan ada yang dirawat inap.
Kalau paginya itu juga tidak begitu ramai.
Karena kan di umur-umur segitu lo lebih sedikit distraction gitu ya.
Kan ini kan ada definisi.
Tapi pembayaran kami diterima. Saya cash aja ya, Mas.
Bulan atau satu bulan untuk terus-terusan setiap hari syuting.
Yaitu saat ia berhasil membawa pulang medali emas SEA Games 2022.
Nah, kalau yang ini hidangan premium dengan rasa lokal.
Salah satu komponen keselamatan penting saat terjadi gempa adalah terhindar dari reruntuhan bangunan.
Nah, kemudian yang kedua adalah by target.
Ekonom menilai proyek KCJB ini harus didiskusikan.
Pemulihan ekonomi pun juga akan jauh lebih lambat ya.
Bagi orang-orang di beberapa wilayah di negara bagian itu untuk tetap tinggal di dalam rumah.
Karena ada temen juga apa gimana?
Plus tiga relawan kita MERCY yang ada di Rumah Sakit Indonesia.
Dia defense-nya punya, serangannya ada.
Baik untuk sarapan, makan siang, hingga makan malam.
Dan konservasi itu tadi nggak harus jadi saintis kok.
Itu yang harus dilalui dalam rangka untuk memperkuat proses legitimasi hukum.
Tapi dari sisi Kementerian Agama.
Atau sebaliknya ada apa namanya?
Umur 5 bulan sudah siap.
Seakan akan itu adalah bagian dari abuse of power dari seorang presiden.
Proses proses hukum yang ada di undang undang.
Saya kira juga ini bukan suatu hal yang aneh bagi BUMN.

Sendok yang didinginkan di kulkas, atau kapas yang dicelup ke air dingin.
Misalnya dia beli empat itu ya sekitar taruhlah 100 ribu gitu ya.
Jadi ini kombinasi antara kebijakan moneter, fiskal, dan
Dalam sehari, satu perusahaan jasa ekspedisi bisa memberangkatkan 20 hingga 35 ton barang.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu.
Iya, atlet basket gitu kan yang masih umur 16 kan.
Terus itu lucu lagi, jadi kayak kita diinterogasi gitu.
Jadi intinya memang jangan terburu-buru.
Apa pegawainya dari ini.
Mengaku sebagai ketua Panpel Persikabo.
Hanya ada dua SPKLU di Jalan Tol Jakarta hingga Semarang.
Nah, itulah kalau kita ngelihat kemarin kenapa Prabowo Gibran bisa menang.
Karena rasanya yang segar, air kelapa bisa menghilangkan rasa dahaga.
Kecuali mungkin kalau misalnya berpergian ke airport itu harus masih ada bukti vaksin dan sebagainya.
Dan untuk membahas hal ini bersama saya melalui sambungan telepon.
Yang kedua, santai kayak di pantai.
Adalah sejak adanya putusan DKPP yang menyatakan KPU melanggar prosedur dalam menetapkan pasangan calon.
Perkenalkan, saya Galih. Saya di sini ingin mengklarifikasi.
Kalau gue sih pribadi kemarin ya seperti biasa kalau NBA gue nontonnya kebanyakan Spurs ya.
Aduh, duh, duh, duh, duh. Dia kalau sedang masa kawin tuh emang lebih sensitif ya.
Semua punya, punya KK, punya KTP, juga punya bayar PBB juga.
Yang bisa melakukan bedah jantung terbuka.
Voice-nya udah langsung ke transfer ke suara kita.
Tapi ya cuma sebatas ya ekskul-ekskul.
Namanya yang melamar untuk menjadi CPNS.
Apakah benar dimaksud dengan kelalaian yang kaitannya dengan membersihkan senjata?
Setelah itu diberi bumbu serta gula merah.
Yang sudah disiapkan oleh dosen-dosen pengajar mata kuliah di Universitas Surabaya.
Nah, kalau kita compare berbicara soal pendapatan, Ucup.
Sehingga angka kematian akibat jantung ini menjadi menurun.
Biak Numfor adalah sebuah wilayah kepulauan di utara Papua.
Saya malah subsidi sampai udah 20 tahun nih.
Kupatnya tuh lembut banget. Katanya sih karena efek dibungkus daun papat.
Ketua Pelaksana Loka Karya Foto Eka Vetranika menjelaskan.
Pada hari ke-14 berikutnya dari
Anda tidak bisa buang air kecil di rest area.
Jadi memastikan bahwa distance tetap kita jaga.
ini adalah raket perlindungan bagi negara negara dan potensialnya penyelidikan di pemerintah kebalik
Terus harganya juga dijual kembali juga tinggi.
Dan cara kita mengkonsumsi tempe itu bukanlah tempe yang digoreng.
Dan saat ini dengan dibantu juga oleh Kementerian Sosial, tadi pagi saya kontak dengan Bu Menteri Sosial.
Para pemirsa CNN Indonesia. Ya.
Sementara kemudi berbelok ke kanan.
Apakah menjadi berani untuk melakukan hal itu karena ingin dianggap hebat di luar sana atau bagaimana?
Karena ada si Kemba sama Evan Fournier kan baru masuk.
Besar Ploso Tambak Sari, Surabaya. Meski kedai ini masih tergolong belia, namun sang pemilik
Belum parah banget, tapi tambah parah sedikit tiap hari.
Ketika ada kecelakaan atau sesuatu yang terjadi di jalan yang membahayakan daripada wisatawan itu sendiri.
Para pembuat knalpot kini khawatir usaha mereka gulung tikar karena tidak ada pesanan.
Jadi sehingga itu di online itu ada filter bubble filter bubble.
Dan beberapa efek samping-efek samping merugikan lainnya.
Klub Koko juga salah satu klub yang istilahnya setuju kalau naturalisasi emang harus dikasih bermain gitu kan.
Dan di negara mana pun pengendalian inflasi itu biasanya hanya dilakukan dari
Langsung masuk ya, harus scan dulu.
Nah, izinkan Pak Mahfud kami menyampaikan.
Dan kita baru bisa meroket mungkin ya.
Gerakan silat sebagai dasar seni rudat merupakan simbol pertahanan ataupun bela diri.
Jadi sudah ada gambaran nggak kalau kamu sendiri nih terlibat dalam komitenya INM ini?
Yang menaikkan harga gabah dan beras naik sekitar 8 hingga 9% jelang persiapan panen raya.
Apakah 10 tahun yang kemudian, 20 tahun, 30 tahun, atau 50 tahun.
Udah sini kakek aja yang latih gitu.
Kalau Bapak ngasih gizi kepada ibu hamil, ah itu baru setuju Pak saya Pak.
Iya, dan biasanya kan kehadiran NGO juga ya harusnya kan diapresiasi, tapi pasti juga kadang-kadang ada mungkin komunikasi atau harus ada persamaan visi dan lain sebagainya.
Pertalite juga mendapat subsidi melalui kompensasi Pertamina.
Tetapi proses penularannya adalah lewat proses belajar yang salah, lewat proses peniruan yang keliru.
Apa ya price-nya sebenarnya, price ya kalau misalnya lu masuk DBL All Star ke Amerika.
Di mana orang benar-benar ingin tinggal.
Asik sih. Soalnya apa ya?
Ya, antara pagi sama sore lah.
Memang ada beberapa aktivitas yang cukup aktif gitu.
Saat ini sudah banyak perusahaan yang menawarkan jasa pembersihan.
Air di sungai ini pun tergolong tenang sehingga aman sekalipun Anda belum memiliki pengalaman mendayung.
Nah, kita lihat di sana, kenapa orang itu mau memberikan uang uangnya.
Jumlah plankton berlebih memiliki efek negatif pada lingkungan laut.
Jadi pendekatan pertama yang dilakukan adalah pendekatan yang sifatnya persuasif atau preventif.
Habisin bahan bakar juga.
Kemudian akan muncul seperti video bagaimana pergerakan pesawat.
Bahwa demokrasi yang kita perjuangkan 98 pasti kita akan rebut kembali.
Kolak, dodol, bubur, dan kacang hijau.
Kami dari awak media sudah dibatasi garis polisi untuk tidak masuk ke dalam.
Mulailah ada satu perasaan lebih dekat.
Lajur ketiga ditambahkan di bagian tengah mulai kilometer 72 hingga kilometer 87.
Pak, mengingat memang kadang-kadang ketika suplainya besar, harga pasti akan turun.
Pada penobatan ketokohan dan pemberian marga.
Salah satu yang bisa dikunjungi yaitu Danau Pading di area wisata Bukit Pading, Bangka Tengah.
Maka terjadilah antara Sirekap, real count, dan kawal pemilu maupun data-data lainnya ada kesimpangsiuran.
Apakah ada rencana akan dibawa?
Mana Anda bisa mencari, yang penting tombol menunya dipilih, kemudian pilih kategori TV pada bagian perangkat.
Orang-orang terpilih akan berjalan di atas batu bara yang tajam dan panas.
Nah, ini yang harus dari sekarang itu harus diskemakan. Nanti bagaimana.
Menurut Ganjar, jamu memiliki potensi besar untuk go internasional dan makin dikenal oleh dunia.
Buat nonton lah gue pikir kan.
Ya mungkin kalau cuaca mendukung ya 1 sampai 2 hari udah bisa. 1 sampai 2.
Nah, untuk di berikutnya nanti kita juga berada di hotel karantina.
Kecepatan maksimalnya bisa mencapai 25 km per jam dan harus dioperasikan orang dewasa.
Biarlah ini akan menjadi berkat khusus juga bagi Anda.
Karena TikTokers itu kan dia berusaha untuk mencari sesuatu kan sesuai dengan karakternya ya.
Permainan untuk merebut kekuasaan, tapi permainannya keras.
Nah, apa yang harus kita lakukan tentunya adalah kita mencari sumber-sumber keran penghasilan yang baru ya.
SMP yang kelas 1 kelas 2 itu Surya Bangsa, yang kelas 3 itu SMP Sekayu namanya.
That's currently going to be available from the 1st of July.
Lebih dari itu berpotensi di.
Apakah ada pembicara dari Indonesia?
And speak to them about a payment arrangement.
Atau mereka mau nanya ya datang aja dulu ke IMI.
Dan juga ini kan hewan ini ya tadi dikatakan hewannya liar.
Pernah sih kayak misalnya tuh pastel, pisang goreng gitu, soalnya lebih enak, gurih gitu.
Anda melihatnya ini puncak es sekarang, kasus ini menjadi puncak es.
Harapannya apa dengan makan kue keranjang ini?
Ini harus perlu dipertimbangkan.
Iya, tergantung turnamennya karena Tergantung turnamennya. Juga ya.
Sebagian jala disangkutkan ke bagian siku.
Juga ada perusahaan-perusahaan yang udah masuk ke membangun smelter aluminium ya, hydropower dan lain-lain.
Semakin rumit pola desain roster, maka harga juga akan semakin mahal.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi kalau dia nggak masuk bolanya mental, akan masuk got.
Penggunaan kacamata hitam juga penting saat beraktivitas di luar ruangan untuk melindungi kulit mata.
Sampai ke pemeriksaan berikutnya kepada artis.
Sementara itu, Menteri Pendidikan Australia Jason Clare menekankan pentingnya mengizinkan bantuan kemanusiaan masuk ke Gaza dan mencapai kesepakatan gencatan senjata antara Israel dan Hamas.
Itu tidak yang mempunyai alas terlalu keras.
Dengar doaku yang ku panjatkan untukmu.
Jadi kita percaya bahwa konservasi itu harus dilakukan bersama semua mitra ya, semua pihak.
Maka penguatan puskesmas menjadi penting hari ini.
Karena tidak semua daerah bisa berjalan dengan skema tersebut?
Kembali lagi di Sokin di Sekut F.
Biar nggak inilah, nggak terlalu memberatkan gitu ya.
Betul sekali Anggi, KPU juga telah memilih 12 orang panelis untuk mempertajam dan menggali visi misi dan program kerja calon presiden.
Apa yang saya sampaikan kepada dia?
Selain durasi puasanya, apa yang membedakan puasa di Kazakhstan dengan di Indonesia?
Dapatlah ide untuk pakai coconut, air kelapa sebagai base-nya.
Oke, jadi situasi air bersih sekarang ini memang.
Demikian disarankan oleh Ms. Sampson.
Salah satunya yang pernah kami temui juga heat stroke.
Misalkan di tahun ini kalau nggak salah ada 7.000.
Pemanis ya dalam minuman itu supaya lebih.
Pemerintah resmi menaikkan harga bahan bakar minyak.
Jadi situasinya sangat rumit.
Dan kalau dia akan betul-betul datang, ini kan sangat menarik gitu.
Kami himbau karena ada tidak itu saja.
So if, after next year
Kemudian, nah akhirnya kita ngomong kepada urgensinya.
Tan, berarti lu pas lagi SMP untuk selain lu di klub ya, kan lu ikut klub tadi lu ngomong kan.
Tahun ini kita sudah mendistribusikan 1,4 juta ton.
Dilestarikan secara terorganisasi oleh kelompok-kelompok yang memang mempraktekkan ritual atau seremoni kekerasan bagi para anggota baru kelompok mereka.
Dan kita akan langsung ke rumah untuk memelihara mencit dan tikus putih.
Bateman Bay dan Goulburn telah diberitahu untuk menghindari semua transportasi yang tidak perlu.
Oke. Itu kan yang terjadi sama Pak Jokowi sama Pak Prabowo ya.
Kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Bali, Lombok.
Kesehatannya ya kita bisa bayangkan kalau misalnya dia terkontaminasi dengan mikroorganisme kan.
Dan seperti apa rencana ke depannya untuk tim Paskibraka?
Saat dilakukan terapi, pemudik akan merasa nyaman dan mudah untuk diarahkan.
Ngajak ke sini aja gitu, cobain dulu gitu.
Pameran yang akan dilaksanakan.
Dari Ada beberapa.
Dan nanti akan kami ceritakan juga kepada anak cucu kami.
Tentu kita akan melengkapi apa yang telah diberikan landasannya dengan sangat baik.
Obbi yang juga mantan pesakitan maju dua kali sebagai calon anggota legislatif.
Kualitas daging yang dipilih pun premium, sehingga untuk mencobanya Anda perlu merogoh kocek 50 hingga 170 ribu per porsi.
Biasanya ini untuk snack mereka.
Belum pernah ada tawaran gitu ya.
kita sampaikan bahwa sesuai amanat rpjmn dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Terlepas dari sekolah, Mbak Tiffany ya.
Mas Afri, kalau Imlek yang dirayakan setiap tahun itu kan identik biasanya dengan sio yang melambangkan bagaimana peruntungan, keberuntungan, atau hal-hal yang mungkin.
Pada bulan Ramadan, semua Masjid Patok Negoro aktif melakukan kajian yang berlokasi di serambi masjid.
Mulai pembagian hasil komik yang dipublikasikan, penjualan merchandise, hingga film yang ditayangkan.
PT KAI juga akan menambah kuota tiket serta menyediakan kereta api tambahan guna mengantisipasi lonjakan jumlah pemudik tahun ini.
Kalau sistem proporsional tertutup, saya nomor urut 3.
Arvan Kennedy, Sungai Bahar, Muaro Jambi.
Formasi, latihan gabungan, gladi.
Tapi tahukah Anda bahwa menurut Badan Kesehatan Dunia atau WHO, tinggi rata-rata sebuah populasi yang sehat seharusnya 163 cm untuk perempuan dan 176,5 cm untuk laki-laki.
Indonesia sendiri di 145 kalau saya tidak salah terkait dengan pertandingan esok.
Satya Wacana baru 2010 ya masuk ke IBL kan.
Contohnya untuk sektor garment, kemudian sepatu, ya.
Jadi ini sudah tercincang.
Karena tidak lolos dari tes wawasan kebangsaan ini.
Olahraga kenchi juga dikenal dengan sebutan sepak bulu angsa.
Yang masih sama baik di zaman dulu atau sekarang.
Sehingga bisa melihat fakta fakta dan bukti bukti apa yang bisa menjelaskan peristiwa ini.
Akibat penggunaan narkoba pada tahun 2020.
Memang dinaikkan oleh PSSI dengan signifikan.
Daripada kepentingan buruh dan pekerja?
Penyemaian dilakukan dengan menggunakan garam atau
Ini dia model kain atau sarung atau gimana?
Ya, kali ini pasti setuju dong.
Menggunakan beras ketan. Untuk olahan, yakni ayam dan jamur yang dibumbui kecap asin, kecap manis,
Ya bisa ngelatih di sini gitu.
Nggak perlu yang jadi ngolong kena oli gitu, nggak perlu gitu.
Yang akan digelar pada 14 Februari 2024 mendatang.
Terus sampai kakakku juga yang pertama main tenis.
Gua mulai pertama kali itu IBL Gojek 3x3.
Sehingga rumah sakit bisa memberikan sumbangan yang lebih daripada sebelumnya.
Pendarahan ringan akibat luka juga sudah dapat ditangani oleh petugas medis.
Jadi kita ingin lihat dan kita sangat hati-hati melakukan validasi yang ada.
Kami berharap proses itu dilakukan di Biak.
Akhirnya diajak, ya udah lu nembak aja gitu.
Karena kan ya hidup di basket profesional.
Kelanjutan sepur kilat hingga timur Jawa semakin terang.
Untuk masuk ke PB Djarum, dan PB Djarum itu baru tuh aku dicariin partner apa segala macam.
Tadi ya, di pre-market, di bahan baku, mulai di bahan-bahan yang masuk.
Sudah setahun terakhir, Raditya Aishi memakai kipas angin di kamarnya.
Justru saya mau mengajak seluruh stakeholder pangan hari ini hand in hand.
Oleh karena itu, sekarang ini kami sedang menelusuri di sirip-sirip.
Di usia 71 tahun, Kak Seto masih melakukan beragam olahraga loh.
Namun demikian, kanal 2 yang seharusnya merekam suara kapten atau pilot, pilot in command.
Kedua karena tingginya biaya hidup.
Sambalnya dressing itu dari rasanya itu sangat kuat, yang asam dan segar.
Sehingga warga yang beresiko dapat terinfeksi.
Kalau FOMO itu lebih dari eksternal, sedangkan YOLO itu adalah keinginan dari internal.
Karena tidak mampu menunaikan ibadah haji tersebut.
Dalam proses peminjaman buku, Satya bisa menghabiskan waktu setengah hingga 1 jam lebih.
Itu masih menjadi salah satu aset yang bisa ke depannya menjadi seperti sebuah liquid ya.
Alhamdulillah untuk hari ini saya tadi bersama-sama dengan Forkompinda Kota Semarang dan teman-teman.
Teksturnya lembut, Mbak, gitu. Dari biasa-biasanya kita kayak di bakso-bakso yang lainnya ya ini lebih lembut dagingnya gitu.
Namun tidak jarang juga pelanggan membawa sendiri pakan untuk peliharaan mereka.
Seperti sikap badan selalu tegak, bahu membuka, dada dibusungkan, dan perut dikempiskan.
Dari nyetak kainnya sampai ini 2 hari selesai, Mbak.
Muda itu dapat mengambil bagian.
Di situ ada keterangan hotline dan banyak sekali report report yang sudah kami terima terkait hal-hal praktek predatory pricing.
Ini celakanya, sehingga Natal dan Tahun Baru ini kita harus mengalami.
Karena kalau alasnya terlalu keras, berisiko untuk penyakit-penyakit yang lain.
Dan unfortunately, sangat disayangkan.
Dan juga tadi penambahan mobile radar kita siapkan masing seluruh gerbang tol.
Ini otomatis sebetulnya arah kebijakannya sudah lebih ketat ya.
Hanya pesan MK dalam putusan nomor 91 tahun 2020, tapi juga konstitusi, Mbak Rifana.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Habis itu dia naik lagi ke level ASEAN.
Jika ini tidak segera diantisipasi oleh semua pihak, Pak.
Sore ini kita akan membahasnya dengan tiga juru bicara dari ketiga cawapres. Yang
Kalau Joglosemar itu sebenarnya dari Jogja bisa Bawen langsung Semarang. Ini tidak harus masuk ke Solo lagi.
Terima kasih. Jadi PCR kumur itu sebetulnya basisnya adalah tetap PCR.
Kalau menurut Partai Amanat Nasional ya.
Dari kecil dia sudah menggeluti ini.
Saya udah gak sabar sih karena kalau dari aromanya udah enak banget.
Kan di Netflix itu kan kayak IndiHome kan nggak bisa kan.
Mendeteksi bahwa dia bukan supporter? Kan nggak.
Tapi membuat jalan melahirkan anak saya yang pertama lebih mudah.
Hadir di podcast Si Paling Sport, podcastnya CNN Indonesia. Ya, Si Paling Sport.
Namun hasilnya kita belum tahu, itu nanti disimpulkan oleh psikolog tersebut dan diserahkan kepada penyidik apa hasilnya.
Namun hari ini beredar surat pemberitahuan.
Itu yang mau ke Jogja kita masukkan ke fungsional itu.
Sehingga dia tidak masuk karena kita juga ada ozon ya.
Maksudnya mereka mencari apa nih program untuk bisa juara.
Meski begitu, orang yang berjalan selama 5 menit sebagai pengganti setiap jam yang ia gunakan untuk duduk.
Jembatan penyeberangan orang Lenteng Agung ini telah menghubungkan.
Suasana berbuka puasa ya mungkin ya sama suami ya saat itu ya?
Apen Bayeren berasal dari tradisi Barapen.
Bagi teman-teman di PHRI dalam persiapan acara World Water Forum ini?
Belum tahu secara pasti cara pengolahan dan dosis yang amannya itu kita belum tahu pasti.
Untuk keperluan pakan dan perawatan kuda.
Sambil nanti kita lihat apa namanya masalah politiknya.
Itu bisa memakan lebih tinggi dibandingkan biaya bunganya.
Atau memberi nasihat ke pasien tentunya.
Kemudian pasar tradisional juga kami minta tadi dengan kepala dinas di DKI.
Oleh sebab itu makanya dengan pengendalian kasus COVID dan selanjutnya juga.
Prof, kalau kita bicara mengenai penyaluran beras impor ini, apakah memang terjadi akibat kondisi di lapangan?
Berdiri sejak tahun 70-an, pasar ini menjadi rujukan tidak hanya warga kota Surabaya dan sekitarnya, juga seantero Indonesia Timur.
Bulan Maret 2023 mendatang.
Lalu kemudian huruf T.
Nah, ini umroh memang betul tadi sampaikan dibuka untuk ekspatriat juga.
Risiko gunung api dapat tergantung pada tiga faktor utama, yaitu bahaya, kerentanan, dan kapasitas.
Buy up properties and put them into short term.
Iya, udah dihubungin mau diarak keliling.
Dan juga roti-roti tepung adonannya juga semua pakai gandum.
Ya olahraga-olahraga bapak-bapak gitu, yang penting jaga kesehatan kan.
Keluarga meyakini hanya Rubicon dimiliki oleh Mario Dendi?
Karena lebih culture lebih berwarna, terus kan lebih menarik.
Berpegang teguh terhadap kepercayaan kepada Sang Pencipta.
Tidak hanya terkait dengan kebebasan pers dalam kegiatan jurnalistiknya.
Jadi kenapa gue pilihnya slalom gitu?
Sekarang udah sering tampil, orang udah tahu dua emas, dua perunggu.
Yang sebenarnya melanggar demokrasi kita.
Di Kecamatan Kertapati, Palembang, becak motor menjadi sarana transportasi sehari-hari.
Dia mengikuti undang-undang dana pensiun.
Buset, kok Didi lolos nih kata Abu.
Lalu memasukkan ke dalam sebuah folder tersendiri ya Mbak.
Dan memang betul bahwa wait and see tersebut memang terindikasi dari terbukti bahwa memang The Fed melakukan beberapa sinyal baru ya.
Salah satunya adalah Firwan Setiawan.
Jadi kita ini fungsinya untuk adaptasi antara pedal dengan bola.
Jadi kalau Bapak Ibu ada yang lulusan dari Harvard, dari Stanford, dari Pennsylvania University,
Apa gue overrated, gue belum pantas lah gue di sini.
Jadi ya suka aja belinya gitu.
Jadi pemerintah hadir. Kalau pemerintah tidak hadir, sepertinya tidak demikian.
Kita nggak bisa kerjakan apa-apa selama ekosistemnya belum dibangun.
Sebetulnya itu adalah sangat personal.
Udah hancur sekali lagi. Udah hancur. Oke. Dan langsung masuk ke sistem listrikan. Loncat aja berarti udah masuk.
Misalnya masuk ke tampu dan lain sebagainya begitu.
Gue belum pernah mencoba yang
Jelas-jelas Perpu ini sungguh masih menyakitkan bagi kami para pekerja buruh, Mbak Rifana.
Nanti akan dicampur dengan jagung yang sudah direbus.
Bahwa memang telah terjadi penyebaran agama Islam di Kampung Pulo kepada penduduknya yang dulunya telah memeluk agama Hindu.
Untuk beberapa tempat di pemekaran daerah memang kita tambah puskesmasnya.
Ya, jadi mungkin saya akan meralat dikit kata-kata saya.
Agar hope kita itu tercapai.
Akan ada pihak yang memilih tidak mendevelop portofolio, tidak menyusun pengalaman panjang, agenda kerja.
Berapa perputaran ekonomi yang bisa dihasilkan dari event WWF ini, Coace?
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat sepak bola.
Di sini mereka dirawat, diobati, dan juga disteril.
Itu hasil kajian dari BPS.
Tapi kebiasaan jelek dikurangin lah itu aja. Iyalah.
Satu porsi sate domba dengan pisang perlu merogoh kocek Rp65.000.
Jadi apa yang diberitakan oleh media.
Yaitu Galunggung, Kelut, Krakatau, dan Tambora.
Kalau lagi surut soalnya airnya agak dangkal gitu, kurang ini gitu.
COVID-19 melonjak, pasar keuangan bergejolak. Kami bahas pagi ini dengan Kepala Ekonom Bank Permata Joshua Pardede.
Gula kan merupakan bagian dari karbohidrat.
Di bawahnya ini kan masih tanah ya.
Alkitab tidak mempersalahkan orang kaya.
Kegagalan hukum dalam mengadopsi konsep.
Tidak perlu setiap hari berada di dalam keraton dan hanya berkegiatan pada waktu yang ditentukan.
Dan mendapatkan hasil maksimal dari instrumen Anda.
Ya, alias kalau kata orang metabolisme bagus gitu.
Ini yang dikenakan terhadap keduanya.
Tuhan. Oh.
Perjalanan sejauh 170 km tidak terasa.
Republik Indonesia telah dinyatakan sebagai alat pembayaran yang sah di seluruh wilayah NKRI.
Lihat dengan bijaksana bagaimana kaitan antara bahan yang baik dengan cara penyajian dan jumlah yang kita makan ya.
Dan itu bergerak yang tiba-tiba sehingga memicu gempa.
Terima kasih, Dok. Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Kemudian elderly juga divaksinnya naik.
Lu ikut buat isi kuota dulu deh yo gitu.
Dan juga mungkin kalau misalnya kita ngomongin konflik itu.
Generasi digital itu memang akrab kegiatannya menggunakan aplikasi.
Betul. Kita harus ingat bahwa selesai dari libur Lebaran yaitu tanggal 16 April kelak.
Walaupun mungkin ini skala prioritasnya dalam situasi seperti ini.
Kawan-kawan DPR juga kan toh lagi juga sedang sibuk ya menuju politik ya, tahun politik nanti tahun 2024.
Setiap kali singa keluar itu digunakan untuk menghalau.
Di dalam salah satu transformasi kesehatan 6 tadi ada transformasi bidang teknologi.
Harga sebelumnya di Bulog itu 4.200 untuk
Kadang banyak cacian dari mana.
Namun abdi dalem fungsional seperti pelaku seni tari, dalang hingga wayang wong.
Namun, tidak semua melakukan karantina mandiri selama 5 hari usai kembali dari kampung halaman.
Pada 2 Februari 2023 atau hari pertama PAM Jaya secara penuh mengoperasikan pengelolaan air pipa,
Dan ribuan bencana ini akhirnya membuat 564 orang meninggal.
Kalau kita lihat dulu di global.
Diharapkan bisa optimal, terutama jelang puncak panen raya.
Yang ngatur siapa yang degradasi termasuk.
Ya banyak sih ada orang senior dan banyak senior seniorku yang dulu itu selalu ngikutin aku gitu.
Offering-nya dari kampus itu?
untuk memberikan solusi-solusi ataupun nasihat.
Kabar selamat ini berilah orang tahu.
Kalau lapangan-lapangan ini kita percantik nih sebenarnya. Cuma karena ada COVID, jadi beberapa proyek besar gue juga ke hold.
Adapun minuman yang tersedia khas Jawa Barat seperti es goyobod, es cendol, dan es cincau hijau.
Waktu kecil sih lebih banyak sama bunda ya.
Yang dijanjikan lolos nggak lolos kan gitu kan.
Tetaplah bersama dengan kami, sahabat pendengar.
Adonan selanjutnya masuk ke dalam mesin cetak.
Jadi approach-nya agak beda-beda kalau anak-anak.
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema.
Jadi banyak nanti kegiatan-kegiatannya.
Jadi saya pikir kita pelan-pelan ya, pelan-pelan, dan mudah-mudahan saja kemudian ada titik terang terkait bagaimana upaya kemudian.
Tidak hanya Bang Jo yang lega dengan vonis hakim ini.
Habis itu menurut gue kalau misalnya langsung ke pro juga masih jauh lah.
Yang ketiga, biasanya pemerintah itu mengeluarkan bansos itu di bulan Maret ke atas, Mas.
Dialisis itu cara kerjanya mengalirkan darah dari tubuh pasien.
Karena kalau kita kerjain di menjelang buka itu memang agak-agak risky karena apa?
Howard Chasten, koordinator sebuah sekolah musik, menjelaskan.
Dapat chemistry-nya gitu ya?
Ini juga tumbang. Dan yang ketiga adalah
Sehingga masyarakat dengan penghasilan kecil dilindungi.

Salah satu warung makan di Desa Undaan.
Dan perintah harian kepada seluruh kader di sekolah Partai PDI Perjuangan.
Itu kita masukkan ke dalam software.
Dari bisnis yang dibuat, yang diciptakan.
Nikmat, kayak saya pakai ini nih, ada jahe yang diparut tapi nanti kita pakai sedikit aja. Kita pakai tepung.
Kemudian diposting ke media sosial.
Pemerintah tahun lalu menerbitkan UU TPKS sebagai upaya menekan kekerasan terhadap perempuan.
Kesehatan gitu. Berbeda dengan di negara kita.
Panggilan hidup menjadi rahib atau biarawan atau biarawati lebih banyak terjadi.
Sekarang revisi undang-undang narkotikanya.
Yang menukar kebaikan Tuhan
Oke, ini nyambung juga ke pertanyaan selanjutnya soalnya.
Dan orang Indonesia juga. Ya.
Dengan baik oleh PSSI sebagai.
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul
Karena orang-orang di sini ini orang-orang Mahkamah Konstitusi semua.
Mungkin nanti dari KPPA ya lebih pas.
Terus ada si De'Aaron Fox.
Nah, bila kita lihat dari kasus ini sudah ada 5 tersangka yang telah ditetapkan.
Mengatakan ini jadi momentum tepat.
Tuhan itu akan segera datang.
IRT-nya gampang, tapi kalau sudah sampai POM dan persyaratannya, mereka butuh difasilitasi.
Yang setiap hari berhadapan dengan bahaya kereta api.
Tidak semua orang dapat melakukan tahap ini.
Kita melihat kehidupan di negara lain.
Sehingga mendapatkan rasa yang si bebek itu kulitnya.
Karena jualnya simpel, lumayan lagi.
Ini kita harus sangat-sangat waspada terhadap dua hal tadi.
Itu di bawah naungan Departemen Agama.
Mantap. Hanya dengan membayar Rp24.000, Anda sudah
Seolah-olah kita tidak tahu bahwa dalam proses beracara di Mahkamah Konstitusi adalah sesungguhnya adalah peradilan acara konstitusi.
Jadi banyak komponen yang memang harus diperhatikan.
Tanpa dibayar untuk melakukan seleksi.
Tapi banyak kan beli dijual seperti ini udah laku.
Kalau Eropa 2 minggu sampai 3 minggu, bahkan bisa 1 bulan.
Target presiden yang mengatakan bahwa bulan Agustus 2 juta warga negara Indonesia akan divaksin dalam sehari ini.
Setelah tentunya penelitian yang sangat in-depth sekali.
Terus yang ketiga, memang kita nggak bisa luput dari aging ya.
Yang bisa mendorong petani mau menanam.
Bahkan mereka tidak menggunakan namanya sebagai delegasi.
Nah, buat Anda nih yang ingin membuat konten namun tetap bisa menghibur viewers Anda, bisa kok dibuat dengan mengedepankan etika dan juga sopan santun.
Karena freelancer itu meskipun tidak punya umur pensiun,
Artinya air ini tidak dikirim sampai ke situ. Kita menyelamatkan tanaman-tanaman yang di depannya, yang sekarang ini masih hidup lah gitu.
Tapi kemudian itu sudah dirubah di Omnibus Law.
Saya berharap kita dapat membahas beberapa.
Ini menarik ketika berbicara soal apa yang terjadi terhadap Lesti Kejora.
Saya kira DPR harus menjalankan fungsi check and balance gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Nah, ini tadi sudah kita sampaikan kepada teman-teman kepala daerah.
Beauty, Humans untuk parfum, bahkan udah ada show di Paris gitu ya.
Hingga kemudian bisa menetapkan tingkat hukuman disiplin yang kami dapat tetapkan.
Cuma 9. Ya, berarti 11 emang gak terlalu kedengeran basketnya. Wah, 11.

Bagi ASN, TNI Polri, BUMN, karyawan swasta.
Jadi Bulog juga tidak akan bisa menyerap.
Kontraflow dua lajur harus lebih besar ini kita udah masukkan safety factor yaitu 70%.
Sama pengen masuk Unpad awalnya karena memang teman-teman di situ Unpad, terus tuh memang udah ada prospeknya pengen ke perikanan lah, pengen apa ya?
Ketika saya datang melaporkan.
Tapi bagi rakyat ini sesuatu yang merugikan begitu.
Semoga kelak ke depan bisa diangkat menjadi pegawai negeri sipil mungkin.
Karena ketika kondisi ini kemudian dipendam.
Dan saya akan menjelaskan terkait dengan alurnya.
Lalu bagaimana nasib hewan peliharaan lainnya?
Terus sausnya itu lebih pedas, lebih watery gitu ya cocolannya.
Tadinya hanya 7.216, sekarang 11.000 lebih.
Ya kemarin kan si muncul Najwa Shihab.
Tapi apabila ternyata penculikan ini bersinonim dengan penghilangan orang secara paksa,
Maksud kami nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo.
Karena Nasional Sport Sepak Bola Indonesia tentunya sebagai mitra.
Jadi ajangnya kalau go-kart masih ada dari yang nasional gitu.
Karena kita ingin melihat sumber-sumbernya itu dari mana.
Memasuki dusun Kecicang Islam yang berada di Desa Bungaya Kangin, Kecamatan Bebandem, Karangasem ini, suasana Bali masih kental terasa.
Pastikan kembali ya bahwa pengawasan pre-market dan sampai dengan post-market.
Jadi kami kalau menyiram kebun itu dengan luasan 1 hektar.
Betul-betul definisi operasional ya.
Terutama untuk mereka yang memang memiliki comorbid atau memiliki penyakit begitu ya.
Gibran Rakabuming Raka yang maju sebagai bakal calon wakil presiden.
Apa pun pilihan transportasi Anda.
Jika asupan gula kurang, tubuh menjadi lemas dan kepala terasa pusing.
Pertama, pesawat ini sudah terbang.
Itu pun juga kebetulan, itu pun, ya aku kenal dia itu, bisa dibilang awal tahun inilah. Oke.
Tapi juga telah dipertandingkan secara internasional.
Menurut Anna Maria, hal tersebut adalah mitos.
Terdengar gampang ya, tapi kalau dijalani, wah, seperti ini nih kisahnya.
Lapangan ada lagi ya di 34 kan lapangan ada.
Oke. Kayak tadi emas dan lain sebagainya yang disebutkan. Oke. Siap.
Jadi di mana pun sapi itu berada, macan tutul tersebut datang.
Mata yang kering, dan penumpukan kotoran pada mata, sehingga menyebabkan kantung mata menghitam.
Tapi kalau di wilayah yang lain ada menggunakan kubis.
Kemudian untuk Prabowo itu ada 24.
Cuman kan papa juga kalau basket profesional juga dulu buta lah.
Pak Arief dan juga Pak Dwi Andreas.
Tapi statusnya gue waktu 2004 kan masih karyawan kan.
Ada kedai sederhana dengan menu aneka daging, ikan, sosis.
Pada tahun 2016 lalu, kasus DBD di Kota Yogyakarta mencapai lebih dari 1.700 kasus.
Tahun lalu udah bersama coach Milos juga di timnas kan.
Terima kasih Pak Ganjar waktunya sore ini. Pak Ade juga terima kasih sudah bergabung dengan kita di CNN Indonesia.
Di sini bisa dilihat memang luar biasa tahun ini adalah Pak Cucu ya tahun terbesar orang mudik.
Kita mulai mengkaji atau melihat.
Keranda mayat dipajang sebagai etalase di bawah remang cahaya mencekam.
Tapi kalau ini kan dunia per YouTubeannya Urbane kan udah cukup lama nih, 2 tahun nih.
Saya yakin masalah seawall ini mungkin membutuhkan waktu 40 tahun mungkin.
Pindah kandang, bos. Pindah kandang, bos.
Untuk menebus dosa di Al Zaytun.
Itu apa yang kamu rasain saat kamu tadi pas lagi turun?
Ada di pasal 22 itu dikatakan bahwa hanya bisa dikeluarkan kalau ada hal ihwal kegentingan memaksa.
Di depan udah ditungguin yang mau pada beli.
Terus kalau mau improve skill juga susah kan.
Dan yang terpenting menyiapkan generasi muda pada era globalisasi.
Tapi tim-tim lain juga orangnya mikir anjing.
Buah-buahan zaman dulu beda loh dengan buah masa kini yang banyak diserbu buah impor.
Terus kita nggak bisa cara handle-nya segala macem.
Saya kalau belanja misalkan baju lebaran atau kita butuh apa.
Ya buat gue tuh Jordan tuh udah beda level dibanding yang lain.
Ada yang berkisar dari Rp50.000 per hari hingga sampai per tahun di lima ratus.
Kita kerja itu belum tentu juga.
Tertinggal baik yang dalam keadaan darurat.
Maka dari itu, mana yang Anda pilih? Anda tetap berada di jalur A.
Vonisnya. Tidak hanya vonisnya.
Jadi kalau mengundang singa ataupun ada kedatangan singa.
Akan berkunjung juga ke pihak keluarga sekaligus menyampaikan bela sungkawa.
Data-data pencatatan obat dikaitkan dengan pasien ya yang sakit atau kematian.
Raja terakhir nih kalau peringkat-peringkat 10 besar ya, Dila.
Saya juga tidak menyangka, awalnya saya berpikir bahwa safe house penadah curanmor ini
Seimbang. Di bulan Ramadan seperti
Kalinya ternyata yang panitia situ.
Tapi kalau misalnya Mbak Anggiastri.
Bisa lebih diperbaiki soalnya.
Salah satu pelopor awal yang masih bertahan adalah Warung Mbah Wono yang kini dikelola oleh generasi kedua.
Merupakan pengingat yang luar biasa.
Waktu itu pernah saya ditelepon pasien saya, dia ngikuti diet ya.
serta orang yang bermain sedikit ketika mereka masih anak anak
Jadi kita kasih makan kecoanya, dikasih kalsium dan vitamin di sana.
Kursus-kursus yang untuk jadi spesialisasi.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Sehingga saking banyaknya itu, Mbak.
Apalagi tuh kayak relate juga kan, kayak gue kan bokap gue kan gue udah nggak ada juga kan. Hmm.
Window buat daftarnya dibuka.
Juga Puan Hasna Hajimin di grup yang sama AWR Malay.
Khususnya di wilayah terpencil?
Dia tidak bisa keluar lagi.
Tepatnya di lokasi kilometer.
Apalagi kemudian ditambah dengan kemudian penugasan-penugasan pemerintah yang lain.
September, Oktober, November, Desember itu memang waktunya kita untuk mengeluarkan stok.
Betapa ku rindu tinggal dalam surga.
Untuk IKN menjadi kota yang hidup dan dihuni banyak masyarakat.
Bukan, saya itu nggak pernah mengklarifikasi, nggak pernah apa.
Yang disajikan prasmanan mulai daging gepuk, ayam bakar, hingga ikan gurame.
Namun ingat, kalau kita bicara angka harapan hidup, maka terhadap mereka mesti mendapatkan layanan kesehatan baik.
Daging sapi untuk gepuk habis diserbu pembeli.
Bagaimana mungkin menuruti perintah Tuhan?
Itu pusat-pusat gempanya itu tidak berada di jalur sesar yang sudah dipetakan oleh para ahli saat ini.
Kak Seto mengaku juga pernah cedera.
Di pagi hari, peternak memiliki ritual khusus.
Dalam hal waktu, tenaga, pikiran, bahkan juga materi.
Nah, ini kenapa nih pas lagi Bali tiba-tiba akhirnya di umur ke-29 ini.
Ada 4 pintu masuk yang terbagi dalam 3 lorong paralel berbentuk labirin yang menyambungkan semuanya.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Dan yang pencarian otomatis saja, tidak usah yang manual. Jadi sehingga semua channel TV nanti secara otomatis akan muncul di TV Anda.
Mulai dari pembatasan tempat ibadah, batas maksimal untuk buka puasa bersama.
Halo, selamat siang Bu Nadia.
Ernie Mike yang dinilai banyak.
Padahal mah bukan, kayaknya bukan kelabang.
Selanjutnya, yang tidak kalah penting adalah penuhi kebutuhan energi.
Penurunan produksi 0,44 juta ton.
Jadi 80 tahun disebabkan karena sejumlah asumsi yang berubah.
Itu ada berapa perusahaan batubara yang mendapatkan peringkat gold yang terbaik ya.
Pemerintah kini sedang mengajukan permohonan telur asin wilayah Rorotan sebagai indikasi geografis.
Tutup gitu ya. Jadi ini mungkin bisa.
Iya. Ada lagi yang mau tanya ini?
Terus niat saudara apa? Terus niatmu apa sebenarnya?
Yaitu kelangkaan tempat sewa.
Lalu nanti kita putar di kayu yang seperti ini.
Apabila perbuatan segala orang diperiksa di hadapan Allah,
Karena kita harus lebih awal supaya sahur bisa bangun lagi kan.
Katakanlah ada barang rumah tangga yang rusak dan memang sangat krusial.
Apa yang bisa kita lakukan agar kepadatan itu tidak berdampak parah.
We do know that a lot of Aboriginal and Torres Strait Islanders people.
Dan saya senang stok di Bulog yang biasanya itu 1,2 ini sudah
Bogor kan selain kota hujan, adalah kota 1000 angkot.
Expecting a GST refund, which can
Dan juga menghormati antar pengendara lainnya demi keamanan dan kenyamanan bersama.
Respondennya sekitar 70 ribu.
Wajah pengunjung tampak tegang.
Tampak sangat hijau dan indah.
Dengan 58% suburb di kedua negara bagian tersebut.
Dengan cara mereka mengambil air dari titik-titik yang ada, embung dan kanal begitu.
Terutama lawan-lawan yang berani main terbuka.
Tapi di hidup tuh dia suka ngajarin saya tuh contohnya gini.
Setelah Anda bermain dan ingin bergabung dengan.
Alhamdulillah memang rasanya tuh beda dari yang lain.
Jajaran polisi Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Rekrutmen, pendidikan politik, kaderisasi.
Nah, tradisi memakan tteokguk ini saya rasa menjadi tradisi khas Korea yang tidak dapat kita jumpai di Tiongkok.
Kita harapkan penanganan COVID ini bisa tetap terkelola ya.
Di mana memang ini diperuntukkan oleh para stakeholder seperti dari Kementerian Perhubungan.
Ini udangnya udah hanya dikupas aja.
Mencatat ribuan kasus yang terjadi itu.
Habis menjelang buka, si krempeng kurus nggak pernah ada tuh.
Platform di mana di situ tuh lebih banyak bicara politik kan.
Tadi kami melihat sendiri bagaimana kendaraan yang digunakan oleh Ganjar Pranowo melewati lintasan ini.
Dan sekarang hari-hari ini, terutama sekarang ya, crowd-nya lumayan besar.
Tak hanya melatih fisik, gerakan tariannya juga disebut bisa mencegah pikun.
While mereka masih mengadopsi.
Setuju. Nggak setuju.
Kan sebelum tanding itu ada nembak PT.
Dewan Keamanan PBB berencana membahas isu ini pada Minggu 16 Mei.
Sebagai akar segala kejahatan.
Tes wawasan kebangsaan ini baru tercantum dalam peraturan Komisi Pemberantasan Korupsi nomor 1 tahun 2001 yang langsung ditandatangani oleh Firli Bahuri.
Kan. Benar, benar, benar. Makanya terima kasih banget lah.
Tapi ada satu masjid lagi yang memang safnya ini masih renggang-renggang.
Segala macam. Akhirnya masuknya ke UMN.
Bagi yang sudah mahir melewati rintangan-rintangan yang ada dalam cabang olahraga Obstacle Course Race atau OCR ini memang terlihat mudah.
Purnomo, epidemiolog yang sudah.
Penawaran itu mungkin juga berbeda antar sekolah berdasarkan pendanaan dan prioritas pendidikannya.
Katanya Kristaps Porzingis yang tidak percaya sama.
Jangan khawatir, Anda bisa belajar dengan bantuan instruktur di Pantai Batu Karas.
Nah, ini mereka yang tadi yang saya sampaikan, orang-orang yang kecewa terhadap putusan MK bahkan muncul bahwa mereka itu menarasikan bahwa sebenarnya kami itu tidak percaya sejak putusan MK 90 tadi gitu.
Pembenahan trotoar menuju kota global modern ini sepatutnya memperhatikan kaidah dan juga suara para pejalan kaki.
Dan pendengar-pendengar kita juga dapat pengetahuan juga pastinya.
Kecuali kalau sudah lebih remaja ya.
Tergantung letak dan tempatnya gitu.
Budaya bela diri baik wushu maupun Wing Chun ini telah menjadi bagian dari Nusantara.
Saya menyambangi sedulur Sikep yang ada di Kabupaten Blora.
Nah, baru masukin bumbu, besoknya digoreng.
Sebagai wisma dengan servis termahal saat itu.
Silahkan pertanyaannya kepada siapa?
Mengonsumsi air kelapa untuk meringankan gejala keracunan bisa dilakukan 2 hingga 3 kali sehari.
Mereka sudah banyak kok uangnya.
Ya, jadi waktu pertama bulan puasa itu hari pertama KBRI langsung mengadakan.
Orang-orang yang terjerat pada kasus ini?
Karena kasus curanmor merupakan salah satu kasus kriminal tertinggi di Indonesia.
Hanya PKS yang tidak menyetujui soal Undang-Undang Cipta Kerja. Jadi bagaimana, akan merevisi Undang-Undang Cipta Kerja nggak?
Harus kita bikin apa.
Dekat Dunsborough di Australia Barat.
Kita nggak usah lolos ke Piala Dunia ke babak berikutnya.
Dalam kerjasamanya, Gary memastikan vanili bisa menghasilkan cuan.
Narkotika dalam golongan apa pun, termasuk.
Dan dikeringinnya itu saat masuk ke ruang stok.
TKDN dikunci, masukkan di e-katalog.
Oke, baik. Terakhir saya akan ke Mas Ruby.
Bukan dimiliki oleh perantau dari Bangladesh, ternyata ini alasan penamaan Bangladesh di sajian yang mirip dengan mie nyemek ini.
Surah Ar-Rahman ayat 9. Wa aqimul wazna bil qisti.
Capaian vaksinasi warga lanjut usia hanya lebih dari sekitar 50% saja.
Tetapi kalau dia kelapa, coconut shake itu campur.
Mestinya secara value, mestinya lebih mahal.
Ruang yang dibentuk atau ruang yang terjadi karena berkolaborasinya TikTok dan Tokopedia.
Dan meningkatkan pengawasan polisi.
Nah, sebetulnya dari situ sudah bisa jadi gambaran seperti apa Nanti. Posisi pertemuannya ketika bulan November ya.
Tapi 35% yang sehat, 65% harus ada perhatian khusus.
3 bulan lah kami coba diurut begitu ya.
Quran pun seperti itu menurut pemahaman saya.
Dan momen Lebaran jadi masa panen baginya.
Yang kemudian ternyata diganti dengan Ma'ruf Amin.
Jadi konteks tadi saya baca kemudian kemarin itu 51% itu harus dikembalikan untuk membuat barang-barang baru untuk tadi disumbangkan.
Ini semua bangunan bangunan kumuh.
Jadi ada move ke sana, crossover gini, terus di sini baru floater.

And Katadata Indonesia YouTube channel.
Tetapi apresiasi kepada polisi yang sudah melacak dan terus melacak asetnya.
Yang nantinya berada di puncak kepemimpinan nasional.
Karena algoritmanya terus aja itu. Gitu.
Keadaan capek dia, sikap tobat segala macamnya.
Ketika ditimbang-timbang resikonya apakah worth it untuk stay di sini ketika.
Jadi saya yang mencoba untuk inilah.
Sedikit mereka yang awalnya berminat masuk menjadi biarawan di Rawaseneng.
Perbanyak minum air putih ketika sahur, berbuka,
Bagaimana peran media dalam proses perdamaian ini. Nah,
Yang kedua pun juga seperti yang kita udah omongin di awal, segala macam collab yang terjadi pada tahun 2020-2021 semuanya itu full online, dan kita pun padahal pengen banget bisa ketemu mereka.
Sepertinya memang banyak yang tidak menyadari bahwa.
Is what we have is a gradual 2 meter increase every kilometer with.
Untuk melestarikannya agar jumlah dari ikan hiu paus ini tidak berkurang. Kalau bisa.
Untuk kita menikmati suasana kawasan Magelang Borobudur dengan Mangut Peong.
Sebenarnya gue punya cerita lucu sama Dila mau ketemu sama mantan. Nggak usah.
Gitu kan sebenarnya pemerintah itu sudah menyiapkan skemanya.
Plus ini juga tomatnya itu tomat ranti.
Mana yang merupakan keinginan boleh-boleh saja, tetapi ditabung dulu.
Baik, kami menangkap kekhawatiran dari Bu Yenti soal
Sempet ngeliat gue, sempet ngeliat si Josh Giddey.
Bukan hanya di beras, bukan hanya di bahan pokok, tetapi ada 9 plus 3, jadi sekitar 12-13 komoditas.
Watts berharap dapat memperluas Australia untuk meningkatkan akses terhadap.
Dari Boston Celtic yang udah sempat main di NBA tapi kewalahan juga.
Nah, jadi kalau misalnya ada ide untuk kemudian juga melakukan merge misalnya empat BUMN karya yang sudah listed ini menjadi satu ya.
Jika diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia,

Harga 1 kilogram ikan bawal bervariasi.
Secara kontur tanah, Tol Cipali cenderung datar.
Padahal olahraga ini potensial dijadikan pertandingan eksibisi.
Wajid Nuat, Lebak, Banten.
Sehingga kabupaten-kabupaten tersebut bisa melakukan tata laksana jantung secara aktif dan secara awal.
Eh, Andra silahkan lewat gitu.
Mas Gibran menjabat sebagai.
Ya, kalau bicara laporan sebenarnya.
Nah, pada saat proses syuting pembuatan film ini.
Dan harga batubara itu yang naik dan juga cuaca yang mendukung.
Gue tidak mendiskreditkan seniman lain, tapi dia bisa main basket.
Jadi ketika kami melakukan perayaan, kami juga memberikan mungkin seperti makanan, hidangan lain juga kepada teman-teman non-muslim.
Bagaimana dengan Anda ataupun warga negara Indonesia di Beijing dan juga lockdown di China sendiri memang telah menimbulkan amarah penduduk.
Akan merasa dirinya ditolak atau tidak dicintai.
Rest area ini direncanakan akan dibuka hingga 21 April mendatang.
Si yang naruh di emas ini, padahal sangat pemula. Iya.

Di launching Juni kemarin itu ada di halaman 12.
Tentang aset barang-barang mewah yang seperti ini yang harus nunggu putusan.
Despite memang ada pandemi COVID-19, tapi beberapa indikator ini menunjukkan kondisi kita yang cenderung cukup baik ya.
Nah, online ini menjadi solusi luar biasa karena kita bisa delivery langsung kepada teman-teman konsumen di rumahnya masing-masing.
Eh, tapi ternyata tempatnya hanya selebar gang ini saja loh.
Atau juga mungkin bermain dengan boneka, bercerita.
Tapi sebentar, Bung, kita balik lagi ke tadi ya.
Itu mereka ada buka mata begitu.
Hanya Tuhan Yesus dapat selamatkan.
Yang cuman berapa ribu itu, 10.000 atau berapa? Ya.
Lalu gerakan ini tujuannya apa ya?
Kurangnya pilihan pembayaran tunai telah membuat sebagian orang seperti Peter.
Mungkin bisa diteruskan ya untuk IBL.
Terutama disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Curry, Direktur Urusan Pemerintahan dan Perusahaan untuk STACE.
Tamoxifen ini merupakan obat terapi sulih hormon pada wanita menopause.
Juga turut dilantik sebagai anggota.
Karena kan hanya Indonesia dan Australia.
Sehingga dia juga harus mempertimbangkan.
Jadi ada 8 agenda.
Saya rasa iya, karena lokasinya dan kemudian ini adalah part dari Food and Wine Festival.
Modal awal usahanya saat itu Rp120.000 yang digunakan untuk membeli 10 kg kulit sapi sebagai bahan baku selama sepekan.
Karena tarif impor sampai saat ini hampir 0%.
Dan kalau misalnya ada salah itu dia menerangkan dengan baik.
Itu gimana perasaan pemain mungkin ini gue masuk final udah pasti menang lah gitu, gimana?
Nggak batuk soalnya porsinya tuh nggak berlebihan gitu.
Padahal itu bukan hal yang menurut saya bisa dibanggakan gitu ya.
Membuat sering munculnya kantung mata sembab dan mata panda.
Bentuknya memang serupa, tapi adonan dan tekstur kulitnya sangat berbeda dari pastel maupun jalangkote.
Dianggap hari yang suci lah bagi orang-orang spiritual ataupun kejawen ataupun orang-orang Jawa.
Dia memang dari kecil sukanya bergaya-bergaya lah, kadang-kadang mau pakai baju yang ya memang ke arah seni, bukan ke arah olahraga.

Dan saya akan tinggal bersama tim dan pelatihnya juga.
Jadi aku yaudah deh coba-coba acting dan ternyata suka.
And so this creates more inequities.
Melibatkan sutradara, sekretaris, kemudian hingga menjadi suatu rumah produksi.

Segera cari pertolongan. Baik. Itu mungkin bisa dengan konsultasi awal, kemudian.
Nah, jadi aku dulu kenal yang namanya banyak hukuman-hukuman.
Harganya dibanderol mulai 20 sampai 240 ribu rupiah.
Dan basic saya ini main bola.
Aku
Masak gitu, cuci, ngepel.
Sangat besar sekali untuk bisa lolos ke babak berikutnya.
Itu bagian dari tadi berbagai metode kita laksanakan.
Mbak Desi berobat pakai handphone, berobat pakai handphone.
Sama teammate yang dulu sama sekarang.
Dan jika kita melalaikannya,
Nah, yang menarik nih Mbak, kalau ada anggarannya.
Karena tidurnya kurang berkualitas.
Memang pembangkit itu yang kapasitas besar ya.
Setelah menang lomba. Seperti mendapat pengalaman, kedisiplinan, hingga mental yang terlatih.
Itu jauh lebih sensitif daripada antigen.
Buat teman-teman gue yang nggak ngerti basket.
Sabtu malam tinggal menjelang sebentar aja terus sahur gitu.
Bapak saya dulu di awalan di sini dari tahun 2001, saya pun mulai dari tahun 2011 sih, generasi kedua.
Lebih gampang ya, soalnya.
Lebih suka main 3x3.
Yang ditunggu-tunggu oleh Kita semua. Apa biasanya? Opor ayam, daging daging yang mirip rendang ya, mungkin bisa.
Awalnya ya biasa aja, kecil-kecilan.
Jadi rasanya itu tetap saya jaga dari dulu.
Yang pertama yang pasti ada di PSSI ya.
Artinya kan STY membutuhkan nama-nama yang dipanggil atau siapa nama-nama yang tidak dipanggil.
Saya tidak berkomunikasi dengan majelis itu.
Jadi emang sekarang liburnya dikasih agak lama.
Benar, benar, benar. Sangat banyak sih.
Dulu kan pernah lawan di Asian Games yang tunggal.
Sementara di air tawar kan dia lebih fresh, lebih dingin saja.
Nah, sebagai warga Kota Bekasi, saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana mekanisme dan juga pelayanan penggantian foto KTP di Dinas Kependudukan dan juga Catatan Sipil Kota Bekasi.
Sementara warga Australia sebagian besar terlindung akibat tingginya tingkat vaksinasi.
Tidak hanya di Korea Selatan, di Indonesia pun di banyak negara.
Aku rencananya mau masuk kuliah musik.
Dampaknya merugikan tambang-tambang yang patuh ya.
Maksudnya Coach Gibi butuh lu gitu di tim ya.
Ada 65.000 meter.
DEG ya, dengan adanya temuan beberapa produk yang mengandung cemaran yang sangat tinggi ini.
Ya kalau jauh sih enggak ya, buktinya masih bisa rame-rame juga, masih ngelawan gitu kan.
Sebenarnya tapi nggak ada kayak jalan apa.
Pemilih dengan empat kondisi berikut ini masih bisa mendaftar.
Di mana gue ada waktu kosong.
Udang kering kita dipesan di kampung.
Wajib di thermogun, wajib mencuci tangan.
Dan tentunya ya kami akan mempertimbangkan ya kemungkinan kenaikan harga.
Salah satu upaya sederhana yang dapat dilakukan adalah dengan menonton animasi secara legal.
Pendengar yang budiman, Anda akan segera mengikuti Ruang Alkitab Menjawab.
Yang lagi duduk nih, yang lagi mantau Mas Arya, selamat sore Mas. Boleh nggak Mas kita ke arah sini ya?
Terus kita dari tim event, kita bikin pre-event kemarin ada karaoke night, itu kita cari dana juga.
Dia tidak lagi hanya mencari cuma tiga perbandingannya.
Kawasan konservasi perairan paling besar di Indonesia.
Tidak dipungut biaya alias gratis.
Memang layak untuk dipertanyakan.
Karena kalau kita lihat pasal 131 KUHPM, apabila tindakan itu mengakibatkan mati.
Pasti kita bisa mendapatkan ataupun memastikan seseorang dengan bukti nyata.
Dan adalah salah satu penulis First Nation National Food Companion.
Kami memang berharap barang-barang tersebut nanti bisa dinilai.
Namun masih banyak pengguna jalan yang kerap mengklaksoninya meski ia sudah berada di jalur yang benar.
Ketimbang ketika para tersangka memilih untuk mengincar korban dengan profil yang berbeda.
Rumah dan juga kantor yang disebut dengan Chia Hiap Seng.
Kembali lagi dalam mimbar Suara Pengharapan.
Pokoknya dijemput lah di rame-rame.
Karena Sumatera Selatan sendiri sangat terkenal dengan songketnya.
Bisa juga dilakukan per 4 kali dalam satu bulan.
Ya bersyukur sih, lega gitu.
Dan 19 gram atau 4 sendok teh per hari bagi anak usia 2 sampai 6 tahun.
Nanti ada 138.000 kendaraan.
Maupun bunganya itu cukup besar.
Gitu. Jadi ya lumayan lah ini banyak emosi di dalam helm gue ini.
Antara pemain yang tidak dipanggil dengan pemain yang dipanggil sekarang gitu.
Ke lapangan tembak, tapi izin dulu sama pelatih. Ah.
Penerapan aktivitas ini bisa mengurangi stres dan meningkatkan kemampuan berpikir.
Kebijakan mengenai gaji untuk para abdi.
Jadi nanti ada petugas khusus yang datang buat ambilin sampah gitu.
Kemudian kalau dia minum alkohol terlalu banyak.
Seluruh penumpang dan awak pesawatnya meninggal.
Ditambahkannya vaksin PCV ke dalam program imunisasi rutin disambut positif orang tua.
Tak ada, ada urgensinya ya.
Baru keluar ketika sama Anies.
Lalu yang kelima sudah barang tentu krisis komoditas.
Kita nggak mau kejadian ini terulang.
Mereka mengharapkan bahwa kembali 100%, tapi realistiskah begitu?
Cuman ya harusnya memang dia bisa menambah gitu.
Kalau kita mengingat beberapa waktu belakangan bahkan situs dari BSSN juga sempat diretas.
Ini kan rangkaian gempa, nah ini masih berhubungan kalau di satu lokasi ya Mbak.
Harus tetap mulus. Nanti dikomplain kalau nggak mulus. Aduh, baru memulai hari.
Nah, kalau sudah ketemu gapura bernuansa Tionghoa dan Wihara Dhanagun,
Sibuk sebab jumlah pengiriman barang antar kota meningkat pesat. Salah satunya perusahaan.
Jadi pas sekali kalau SBS Indonesian ngobrolnya sama kamu ya, Anya.
Nah, di tahun 2023 ini, PT Kereta Komuter Indonesia berencana membeli 16 train set atau 192 unit kereta.
Sekarang kan memang udah ya harus move on kan.
Jangan pernah putus harapan.
Ini menurut saya menjadi faktor penentu keberhasilan.
Kelompok yang kedua ini saya namakan mafia.
Kebun kami sudah terairi dan tersiram dengan rata.
Jadi kalau untuk pembelian rumah gitu.
PKB dan Demokrat ini hubungan baik-baik saja.
Gantian, terus siapa yang lebih sering ngebut atau gimana sih?
Sudah berdatangan sejak pukul 5 pagi demi bisa mengirimkan surat lamaran melalui kantor pos.
Kalau mamalia ini mereka untuk bernafas.
Untuk suasana Ramadan di sini tentunya sedikit berbeda ya dengan suasana Ramadan di Jakarta.
Demi keadilan untuk semua pelaku usaha ya yang mempunyai produk yang sama dikaitkan dengan kualitasnya.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.
Soalnya deket ya Mas, dari Malioboro deket, mau ke mana-mana deket.
Kami berkoordinasi dengan Dukcapil, kita langsung turun bersama-sama.
Tekan kayunya kuat-kuat ya, hingga adonan berubah menjadi pipih seperti ini.
Lanjut, setelah telur dicek, kita buat bahan untuk mengasinkan.
Bagian ini adalah yang paling tersulit untuk saya.
Sehingga mari kita bersama-sama menopang dan mendukung dari tiga komponen itu.
Membatasi otoritas polisi untuk mengamankan pemabuk.
Apa nakes sudah berkorban sedemikian rupa.
Kita sudah tahu mereka reproduksi di sini atau ini masih salah satu dari.
Berdasarkan data dari Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta,
Dan penting untuk mencapai keseimbangan yang tepat ketika mengatur platform tersebut.
Tapi kami terus melakukan terus pengujian dan syukurnya sampai dengan saat ini.
Tidak pakai masker, berkerumun.
Bayangkan coba dari 12 rangkaian dipangkas 4.
Awalnya itu jadi kan pas yang bulan April itu aku yang juara di Bogota sama Astra Sharma kan.
Nah, ini gue penasaran nih siapa nih satu orang ini.
Tetapi kalau kemudian ada oknum, apakah itu pengecer atau penjual atau oknum yang melakukan pengoplosan itu sudah terjadi di beberapa daerah.
Karena dari kita mempercayai dari jam 12 sampai setengah.
Narkotika itu dibentuk di Single Convention di hukum internasional.
Yes, karena bukan naik kendaraan pribadi.
Lega, sidang berakhir dan lega pula.
Inilah sebenarnya ketika bicara kota ini berpihaknya ke mana.
Yang kehidupannya menjual sate.
Ini merupakan gerakan nasionalis politik.
Dagang sendiri titipkan di gudangnya Bulog juga enggak ada masalah.
Mie Tarempa memiliki cita rasa asam manis dan sensasi pedas dan dijual seharga Rp17.000 per porsinya.
Salah satunya memang tadi soal apakah kemudian putusan MK soal sahnya pencalonan Gibran itu menjadi benar atau tidak.
Thank you ya Kak, biasa Vincent tuh kan hilang kan.
Sekitar pukul 6.06.03 tadi pagi di antara stasiun Haur Pugur dengan stasiun Cicalengka.
Dan telah mengucapkan selamat kepada putranya, Gibran.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Denpasar menyebut,
Melalui unit usaha Bali Organik Subak atau Bos Fresh, ia mendistribusikan hasil pertanian.
Kemudian juga tadi ada kekhawatiran dari masyarakat.
Jadi menurut saya ini sah-sah aja Coach Sintayong memanggil pemain-pemain.
Hasil otopsi tim Dokes Polda Jawa Tengah diketahui terdapat luka tembak di dada kiri korban yang menembus organ jantung dan juga paru-paru.
Berbeda dengan Munsif, Angga Fauzi lebih memilih untuk berlari menggunakan alas kaki minimalis.
Bagi masyarakat yang akan mudik menggunakan kendaraan pribadi.
Akhirnya dia bilang, iya gue lagi di Singapura nih, ntar malam ada game.
Sebenarnya sama malah lebih sering dimarahin gitu karena kan ya semakin deket.
APBN itu milik rakyat dan untuk rakyat, bukan untuk elit juga.
Kue sus mulai berkembang di Indonesia seiring dengan berdirinya restoran-restoran kolonial.
Tunggu sampai mendidih. Lontong kari kambing seafood siap disajikan. Selamat mencoba! Tim Liputan CNN Indonesia.
Tentu aja main di.
Menurut sejarah, konon umat Islam Kampung Kecicang Islam adalah keturunan Sasak, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Karena di situ ada kemudahan untuk berusaha.
Setelah film seperti Dendam Rindu Harus Dibayar Tuntas menang di Festival Film Internasional.
Karena kita mau campur lagi dengan bumbu-bumbu yang tadi saya sebutkan di awal ya.
Yang jadi pertanyaan, apakah ekosistem semacam ini bisa memberikan kesejahteraan buat musisi dan bagaimana asa para pekerja musik menghadapi ketidakpastian di tahun mendatang?
Kemudian Juni, tapi yang banyak betul itu.
Untuk diberikan pemahaman bahwa.
Yang diupayakan memberikan pelayanan yang prima.
Baik lapangan, tempat latihan, hotel, infrastruktur hotel, mohon maaf, airport, dan lain-lain.
Sebut saja almarhum Ki Manteb Sudarsono, Ki Anom Suroto, dan yang lainnya.
Jadi untuk 5 kilo bubur kacang hijau itu.
Sampai hukum apa namanya.
Atau gangguan perilaku di kemudian hari.

Sehingga bisa terjadi hal yang fatal pada bayi, bahkan bisa terjadi kematian pada bayi ya. Jadi
Kebakaran, yaitu arus listrik dan kompor gas.
Perpanjangan PPKM menjadi level 3 pada 24 hingga 30 Agustus ini dilakukan berdasarkan asesmen Kementerian Kesehatan.
Seperti luka atau ada polip atau ada infeksi. Nah, kalau dispepsia fungsional itu terjadi karena
Hari ini yang kita tuju adalah bagaimana kebijakan ini berpihak kepada yang lemah.
Miss Di Natale dari Dewan Tunawisma mengatakan.
Dibiayai APBD DKI Jakarta.
Tapi waktu yang Asian Games 2010 itu kan.
Agar membuat keputusan untuk berjalan di jalan-Mu.
Dalam sehari penjual bisa menghabiskan sedikitnya 50 kg daging dan 30 kg cabai.
Jadi dalam penghitungan kalender Asia Timur, khususnya yang berakar dari Tiongkok ini dikenal istilah 10 batang langit dan 12 cabang bumi, atau dalam bahasa Korea disebut Cheongan Jiji.
Silih? Karena belum friendly, belum sedekat sekarang ini dengan anak muda dan juga gemoy.
Maka ketika ada kebijakan PPKM sebenarnya ini bagus.
Ini lu nama Hendrik Savionga, dipanggil Dede.
Dari tamat SMP misalkan, udah nerusin generasi penerus usahanya orang tua. 40
Namun waktu jua yang menjadi dinding pemisah kita para pendengar.
Agar di kemudian hari tidak ada lagi permintaan biaya yang harus ditombok Indonesia.
Namun dalam kasus ini tersangka tidak mengatasnamakan dosen atau mewakili universitas.
Ini pembuktian ke coach Rajko apa gimana nih kalau berarti?
Di Indonesia misalnya kayak soto-sotoan.
Oh, jadi ini sekalian announcing lu ini.
Penduduknya sebagian besar telah memeluk agama Hindu.
Apa kemudian untung dan rugi jika Mahfud ini mundur dari jabatannya di masa krusial ini?

Aku kenal dia pun ini dari Rohan Bopanna.
Dan sampah-sampah rumah tangga yang mungkin dari bantaran kali ya.
Jadi role model lah. Kita kan menunggu ada.
Tapi kenyataannya kita ada di bawah outlook tersebut, di bawah ekspektasi, di bawah dengan proyeksi.
Kemudian bisa dikembalikan ke masyarakat.
Seperti itu, dan bisa saya jelaskan juga Sarah dan juga Farhanisa bahwa untuk hari ini hingga nantinya 2 minggu ke depan hingga tanggal 26 Juli.
Termasuk dengan mengenakan tanda pengenal.
Ini yang harus di cross check oleh teman teman di Kementerian Perdagangan dan di Kementerian.
Yang masuk dalam anggota MABIMS, yaitu Menteri Agama Brunei Darussalam.
Tentunya untuk Bali juga yang sempat terseok-seok ya.
Yang habis gue latihan langsung bubar tuh latihannya.
Sangat bernilai sakral juga spiritual.
jadwal tidur yang berubah-ubah, stres, hingga penggunaan obat-obatan tertentu.
Karena misalnya ada cewek yang tiap hari dia nyetir ke kantor, ini pasti baik-baik aja gue yakin nyetirnya.
Tapi tidak spesifik Perpu, tapi ada beberapa undang-undang.
Karena pemerintah Qatar sendiri menyediakan begitu banyak.
Namun anggapan tersebut tidak sepenuhnya benar.
Seporsi betis domba utuh dengan rempah ini dibanderol Rp105.000 per porsinya.
Jadi kalau untuk makanan, restoran, kafe-kafe itu tetap buka.
Nah, untuk transformasi digital sebetulnya bagi lansia dibantu juga oleh petugas-petugas kami ya.
Harga pokok produksi plus marginnya.
Baik kendaraan pemudik balik dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Mengatakan bahwa retribusi tersebut dapat berperan penting.
Berubah maksudnya berubah dalam arti apa ya?
Mungkin banyak itu di luar sana yang punya keahlian, punya passion.
Nah, Mevri, saya ingin menunjukkan kepada Anda animo masyarakat.
Ngopi bak menjadi budaya keseharian masyarakatnya.
Dan itu biasanya kan yang namanya kandidat capres.
Turut mengalami intimidasi melalui cyber terror, dimulai dari peretasan akun WhatsApp.
Apalagi tadi juga kan si sidatnya ini sudah diasap dulu, jadi sangat kerasa smoky, empuk juga.
Caranya adalah dengan mengunduh aplikasi latihan olahraga.
Sehingga kita dorong, waktu kita di pansus juga kita dorong supaya PDAM bergerak cepat.
Kita sudah masuk ke dalam ringnya itu.
Jelas juga dikatakan kita sama sekali tidak tahu waktu yang tepatnya kan.
Tungau ini adalah micro spider yang hidup makan serpihan kulit manusia.
Dengan mengatur posisi kipas angin agar tidak langsung mengarah ke tubuh.
Berharap bahwa lagu untuk Anda tetap menemani waktu-waktu Anda.
Yang tadinya hanya take away sekarang bisa datang dengan memberikan.
Dalam rapat itu, setidaknya 13 anggota Komisi 6 beserta pimpinan komisi.
Pas itu pas kenal sama Budi, saya kan sempat lihat juga dia, oh agen sepak bola, terus sempat ngobrol sama dia, orangnya jujur dia. Budi orangnya jujur terus.
Dan itu juga bisa didapat melalui pembelajaran dari orang tua.
Nah, catatan penting yang harus diwaspadai oleh users, social media users untuk masyarakat ya, pengguna media sosial.
Ini saya kira barangkali perlu dipikirkan gitu ya.
Saat melihat ada seekor macan tutul dalam rekaman kamera.
Yeah, and our specialty, like we have Turkish classic lamb.
1 sampai 25 cm per tahun akibat proses pembangunan dan penggunaan air tanah.
Para pendengar ini mengatakan bahwa.
Tapi ini buat makan enak, buat cium bau aja nggak bisa gitu.
Nah, kalau UVC itu perbedaannya.
Inovasi ini pun diharapkan bisa mengurangi ketergantungan pada bibit impor.
Dengan anggaran yang di bawah Kementerian Kesehatan ini kan berarti kalau layanannya bagus, orang itu.
Artinya quote and copy pada undang-undang kerja itu.
Masyarakat dianjurkan untuk tetap mengenakan alas kaki.
Sebenarnya SD kan ya namanya kita suka main ya kan.
Apartemen itu deket banget, kayak kecil gitu tempatnya. Itu biasanya sepi gitu. Cuman saat saya datang itu.
Saya nggak ngerti ada saya punya ada saham di GSE sampai Seto ngomong berapa hari lalu.
Kemarin Ikatan Dokter Anak sudah merekomendasikan hal ini.
Dari kecil malah ya? Dari kecil sampai sekarang malah ya?
Yang misalnya programnya pagi sore ya mereka harus bisa tambahin.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah operasional LRT pada hari ketiga usai diresmikan Presiden Joko Widodo,
Yang memiliki dataran tanah aluvial atau tanah yang lunak.
Jadi kalau ada terjadi suatu kerusuhan biasanya clash atau agresi.
Tak disangka, keputusannya itu justru bisa mengubah nasibnya menjadi pengusaha kerupuk kulit.
Dan Ketua Umum Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia YAKMI Ade Surya Darmawan.
Atau racikan jahe, kencur, dan lemon.
Pun pinggul dan kedua kakinya terasa begitu nyeri.
Keputusan untuk mengganti warna dasar plat nomor kendaraan serta pemasangan chip.
Kita memisahkan kapas itu.
Yaitu kondisi keterjangkauan sewa.
Maka auto throttle akan dinonaktifkan.
Bahkan kan KUHP sebetulnya juga melangkahi beberapa putusan MK.
Justru sosoknya Pak Mahfud tidak berpotensi untuk menyerang.
Biasanya ia menggunakan kipas angin saat siang hari dan malam hari sebelum tidur hingga pagi.
Pastinya harus ada apa ya, seni kreativitas yang juga diperlukan.
Olahraga banget gak sih?
Meskipun lagi-lagi dari sudut menghindari potensi konflik of interest itu patut untuk kita apresiasi.
Lalu maghribnya hari ini jam 8 lewat 5 menit.
Kemudian disusul pemberian vaksin PCV di Jawa Barat dan Jawa Timur di tahun 2019 dan 2020.
Nanti akan ada itu.
Kasih.
It jadi kayak salah satu apa ya, pilihan lu untuk pindah ke untuk.
Banyak juga yang berpendapat kalau misalkan.
Karena sawah ladang kita nanti semakin rame, semakin dipertahankan, Bapak Ibu pedagang pasti hasilnya juga akan meningkat.
Langsung dari kawasan Stadion Utama GBK Senayan, Jakarta.
Tetapi sepertinya di protokol tersebut akan ada kegiatan-kegiatan lain.
As well as the decision makers in the cities, thinking about what makes them attractive for people to move between, particularly for those young, skilled people, the better off it's going to be for the people that do make.
Melihat gerakan petani muda keren di Goblek melalui media sosial Facebook, membuatnya tertarik untuk ikut serta memanfaatkan teknologi dalam bertani.
Itu kan istilahnya, jadi paling tidak ini ada semacam rujukan juga ya.
Jadi dia tuh harus nempel seolah-olah ya pala lo segede helm lo gitu.
Nanti setelah itu dia akan lahir, ibunya selamat karena diperiksa.
Apakah segampang itu untuk bisa berubah?
Untuk menghadapi pertemuan tatap muka di sekolah.
Jadi inisiatifnya udah ada dan kalau kita lihat penambangan ya, penambangan sekarang udah banyak.
Oh, beda pendekatannya. Oh, tipe-tipe yang kalau dibaikin ngelunjak ya.
Mereka juga awalnya kalau tidak mengenal saya kan nggak mau diperiksa.
Perjalanan menuju Raja Ampat dimulai dari pelabuhan Kota Sorong.
Untuk strategi operasi oleh Korlantas maupun Polda.
PT-PT juga menawarkan biaya yang murah.
Sosial dialog itu nggak jalan di perusahaan-perusahaan. Ya.
Sehingga orang-orang yang mungkin kelaparan atau karena rest area kadang-kadang penuh.
Dan beberapa saran dari Dokter Dika tadi perlu kita praktekkan tentunya nanti menjelang maghrib ya.
Nah, salah satu metode yang paling perlu saudara hidupkan adalah supaya saudara menyukai diri sendiri.
Kita akan ikuti bagaimana perkembangan ataupun apa saja yang akan disampaikan.
pria yang lahir pada dua puluh delapan februari seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh ini memiliki misi mulia untuk membawa perdamaian pada lingkungan sekitar kota
Gue sih sebenarnya gak mau ngasih setuju gak setuju.
Oh, satu lagi, atau mungkin instrumen investasi lain gitu yang lebih menguntungkan. Oke.
Sementara itu, dari hasil evaluasi kecelakaan kontraflow di KM 58.
Makanya gue suka banget ngerjain event gitu.
Itu anggotanya yang ikut jualan berapa banyak, Bu, kalau berangkat keluar kota?
Tapi ada satu catatan menarik, Mbak, di debat kali ini.
Tempat istirahat baru ini dibuka untuk mengurangi kepadatan pengunjung di res area kilometer 429A Ungaran yang berjarak saat arus mudik Lebaran.
Kuenya empuk, kelapanya berasa banget.
Nah, Tiongkok itu membakar 4,6 semuanya dalam negeri.
Apakah yang mereka telah lakukan?
Kemarin buat Piala Dunia U20 misalnya ketika.
Dan akhirnya terjadi tuh isi Perpu daripada Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan sampai hari ini sistem peringatan dini kita beroperasi dengan performa yang baik, Mbak.
Dibanding dengan burung puyuh biasanya, burung malon memiliki ukuran yang lebih besar dan daging yang lebih gurih.
Sebaiknya tidak masuk wahana.
Untuk makanan manis, Riskesdas mencatat 40% responden makan makanan manis lebih dari satu kali sehari.
Yang luar biasa uniknya ini.
Sementara itu di sisi lain hacker dengan akun SSPX juga mengklaim ada kebocoran data yang terbaru 102 juta data nih milik warga Indonesia dari Kementerian Sosial.
Boleh dapat memfokuskan pikiran kita kepada harta yang sesungguhnya, warisan yang sebenarnya yang Tuhan telah sediakan bagi kita, yaitu kerajaan sorga.
Tapi kalau begitu berarti latihannya gimana tuh?
Jadi saling bantu mengingatkan.
SD, SMP, SMA semua sudah buka.
Jadi apa yang sudah ada di sini harus dilindungi gitu.
Demikian tadi dituliskan Yohanes 14 ayat 25 sampai 26.
Nah, di DPR sendiri memang hari ini bersama pemerintah sedang mengupayakan perubahan Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika.
Lalu urusan kesehatan seakan menjadi urusan Kementerian Kesehatan dan Dinas Kesehatan saja.
Dengan Masjid Raya yang telah berdiri sejak 1800.
Ini tidak terlepas dari peranan musik yang ada di dalam sebuah film.
Sementara itu, dua brand otomotif yang saat ini masih menjual produk LCGC seperti Toyota dan Honda.
Yang naik tiap tahun upah minimum aja gitu.
Dan kita juga tidak menampik pasar global terbuka untuk produk-produk asing.
Jadi apa memang game mobile lebih populer lah dibanding game-game PC.
Dan faktor banjir itu setiap tahun, Mas.
Sebagian besar memiliki pepohonan rindang, bangku, dan tanaman.
Penggunaan air tanah oleh mayoritas warga DKI berkontribusi terhadap masalah ini.
Tapi tunggu dulu, untuk bisa sampai di level mahir tentu butuh latihan.
Ini semua diwujudkan di sektor tadi ya, konstruksi.
PT-nya namanya apa, permasalahannya adalah judi di Indonesia.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai obesitas di Australia.
Gue udah bela Indonesia di U21 waktu itu.
Sejumlah warga meminta Pemkot Bandung agar mengambil langkah tegas.
Tapi mestinya sih XS, XML gitulah.
Itu kan awalnya Sultan tuh nggak kepanggil kan yang awal yang 57 tuh.
Buat yang suka makan telur asin konvensional, ingat.
Ya untuk nge-cover semuanya gitu.
Kita melihat bagaimana kita melihat budaya.
Secara teoritis sebenarnya kalau misalnya kita apa namanya mencoba membedah.
Dan ini merupakan edukasi yang sangat penting.
Pedagang sate keliling inilah yang jadi ujung tombak.
Harus mengandalkan tinggi kayak mungkin jadi polisi, tentara, itu kan ngaruh banget ya untuk tinggi.
Atau setara dengan 18,6 triliun.
Tuhan, aku ingin menurut pada hukum-Mu.
Ini daerahnya sudah mulai naik daun.
Semua kita penuhi kebutuhan untuk empat pelayanan tersebut.
Tahu, makanan berbahan dasar dari olahan kedelai ini merupakan salah satu bahan makanan populer di Indonesia.
Dan dalamannya juga oke banget.
Jadi kendalanya hanya di kekhawatiran orang tua saja terhadap vaksin ini.
Seperti tersengat aliran listrik.
Cuman aku juga pakai sunscreen, kayak gitu-gitu aja sih.
Kalau naik motor aja kan kalau kepala gatel tuh susah gitu kan.
Kalau konfliknya saya justru apa? Mhm.
Kalau lu ngerokok diomelin di sini.
Anda terjebak dalam jaringan kebohongan Anda sendiri.
Apa pun yang terjadi itu harus bertanggung jawab kepada statuta masing-masing.
Itu ekosistemnya ada tiga. Tiga.
Tapi yang bisa saya sampaikan di sini bahwa di hari ini sudah memasuki hari keempat Krui Pro 2022.
Dilakukan sebagai bagian dari penyelesaian tuntutan hukum.
Itu sih menurut gua ya gitu loh.
Sampai jumpa pada episode Sehari Menjadi berikutnya ya.
Untuk sesuatu yang menakutkan kita juga toh pengen tahu juga ya.
Dan teknologi informasi di Indonesia.
Makanya dalam kasus di Jagakarsa ini sebenarnya mengulang kasus-kasus yang lain gitu.
Kemudian juga ada merek KTM dan juga kendaraan merek SMSI. Itu.
Terkait dengan batas usia minimum yang diturunkan dari
Jadi karena kita udah tahu permainan masing-masing.
Pak Daryono, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG yang hari ini sudah bergabung.
Nah, itu yang sedang ditunjukkan adalah cangkangnya.
Jadi kami mohon undur diri diskusi kita sampai di sini dahulu.
Terima kasih banyak untuk pengamat sepak bola.
Karena ditentukan oleh pemerintah daerah tersebut.
Meski masih anak-anak, mereka sudah piawai memainkan berbagai alat musik.
Toko musik bekas dan bengkel instrumen.
Umumnya, badal haji dilakukan oleh petugas badal haji yang disiapkan pemerintah.
Gurihnya kuah soto yang bercampur dengan santan.
Israel batal gitu kan.
Eh Tan, berarti total kemarin kan yang dicoretkan berarti Fernando, Derek, sama Lensun.
Yang pertama karena timnas membutuhkan dana yang sangat besar.
Jadi di liputan ragam kuliner kali ini,
Beragam jenis olahraga pun bisa jadi pilihan.
That where you can replace a imported ingredient with a native ingredient, you seek to do that.
Karena tadi KPU tidak datang.
Tidak ada dosa yang terlalu besar bagi Yesus untuk diampuni.
Saya itu di dapil nomor urut 3.
Marking itu kita nandain, oke, di sini musiknya mulai, di sini musiknya habis gitu kan.
Atau botol minyak itu kita cacah. Bentuknya seperti ini cacahnya, Mas. Kalau ini warna
Kalau ditanyain sama orang. Ya, pernah
Jadi kalau suasana bongkar ya sebetulnya mirip-mirip.
Dan Indonesia sendiri memiliki beberapa titik di perairannya yang menjadi rumah bagi hiu paus.
Beragam desain dan bentuk tutup pentil Gia buat sendiri di workshopnya di kawasan Tanah Sareal Bogor.
Dia memilih membeli dari Yogyakarta.
Cewek ya. Nah, itu gue berharap ada di Indonesia.
Tapi tidak tahan lama dan cenderung membuat lebih cepat ngantuk.
Oke, tinggi lemak, tapi carilah lemak yang bagus, good fat seperti itu.
Nah, meraup cuan juga bisa dilakukan remaja.
Kalau ada feedback kita pun juga dapet enak gitu kan.
Tapi yang jadi hambatan islah itu apa, Mas? Hah?
Hasilnya kelihatan sekali ya.
Di sini Anda juga akan melihat aneka jenis ikan dengan ukuran besar.
Lu tahun berapa, Bu?
Karena kita dengan mendeteksi ini tentunya kita diharapkan tidak akan jatuh pada gejala yang berat.
Efeknya kurang baik untuk tubuh kita.
Jadi emang di kampung juga kalau cek suhu tubuh, cuci tangan.
Itu yang kita harus pikirkan.
Salah satunya adalah apa yang menjadi program utama kita adalah program KTP Sakti.
Nah, poin yang satu ini barangkali juga bisa dijadikan sebagai pintu masuk.
Sebenarnya saya udah rencana lulus SMA di sini kan di SPH.
Azan maghrib berkumandang, saatnya berbuka.
Nah, ini yang harus kita antisipasi bersama bahwa krisis iklim sudah di depan mata.
Akibatnya, aliran materi bergerak ke pusat Sagittarius A.
Kita akan lebih kerja keras untuk membangun perekonomian di negeri ini.
Karena FIA juga punya campaign yang luar biasa gitu.
Tapi nggak selama-lamanya. Dan masalah utamanya sebenarnya kayak tadi gitu ya, kita juga melihat yang sudah di tagging baru beberapa bulan lalu kadang kotor.
Dalam berlatih, langkah kaki menjadi kunci untuk melangkah dengan indah.
Terus pernah ikut tanding antar sekolah gitu cuma sekali juga.
Dokter spesialis telinga, hidung, tenggorokan atau THT Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo Jakarta,
Dari target telah menerima vaksin dosis 1.
Jadi itulah yang harapannya nanti bisa merubah pandangan swing voters terkait dengan program-program ekonominya paslon.
Pengisian daya lebih cepat dan lebih ringan.
Satu tempatnya itu nggak memungkinkan orang untuk bisa keluar, kemudian ada trigger.
Bermain lebih berani menyerang ofensif.
Pecel lele tuh harusnya udah ada lalap, betul? Betul udah lalap.
Sambil mudah-mudahan kalau misalnya besok ini efektif,
Cuma pemerintah sudah memberikan insentif El Nino.
Saya lihat, wah keren banget buku ini.
Soalnya dulu pas lulus SMA, gak gitu ini ke pro.
Tidak ada yang kelihatan unggul ya terkait dengan prestasi prestasi kinerja wamen itu.
Udah ada yang mengungkap dan saya yakin yakin.
Oh, Jakbar, Jakbar ya? Greenfield ya?
Yang merupakan hasil kerjasama.
Di drag race juga banyak, hampir 10.
Nah, unsur negara harus lebih besar.
Ini buat tim-tim lain ya.
Itu aja lah alasannya, udahlah saya keting.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat.
Tetapi isinya dia sendiri, Mas. Dia CEO-nya, Chief Everything Officer.
Salah satu alasan produsen telur asin menggunakan telur bebek adalah pori-pori yang lebih besar.
Karena kalau prinsip kita kan kita berteman dengan semua.
Sebenarnya seberapa berkesan sih lapangan ini buat Prastawa sendiri sampai sekarang gitu?
Pertanyaannya, bagaimana strategi paslon untuk memprioritaskan anggaran dan program promotif preventif?
Dana hibah itu harus terkoneksi.
Ya, ceritanya karena kami juga selain direkrut, saya mendaftarkan diri ke P3 karena tertarik pada visi misi itu.
Ada satu yang memang berbeda, yang kita minta hadirkan Pak Zulkifli Hasan diganti dengan Menteri Muhadjir Effendy.
Bukan bangunan yang standar aman gempa.
Keadaan lingkungannya rusak, bagaimana kita menjaga itu.
Jadi kita mengenalkan budaya, mengingatkan budaya itu kembali kepada anak-anak melalui edukasi batik.
Kalau aset-aset mereka kemudian diminati oleh global investor.
Tapi bagaimana menurunkan gagasan sehingga menjadi sangat sederhana banget, menjadi sangat receh banget.
Sehingga dengan begitu kita bisa mencermati, ya kan.
Ada beberapa produk yang tidak mengandung pelarut tapi masih dalam proses ya.
Sehingga kemudian supporter sepak bola kita datang ke stadion.
Nature, hutan, mancing, semua orang.
Seiring perkembangan pariwisata Yogyakarta.
Hulunya ini sumber dari kompor listrik harus energi terbarukan.
Dan mereka katanya kemarin sudah diminta oleh
Yang masih dijaga hingga kini.
Untuk masalah kemanusiaan ini dulu.
Bahkan unit-unitnya ataupun juga dari segi kuantitas sudah berkurang.
Memberikan izin itu ada wajib AMDAL ya.
Konon katanya kombinasi pemasakan ini akan membuat kepala ikan tuna rasanya nyaris mirip dengan daging.
Keluarga ini melakukan perjalanan mudik menuju Kabupaten Tegal, Jawa Tengah menggunakan bajai.
Chandra, salah seorang masyarakat umum yang menerima sayur hidroponik ini,
Dengan asumsi Anda menghabiskan 25% pendapatan Anda untuk perumahan.
Sebelum menginjakan kaki ke atas batu.
Ini harus memberikan contoh pada tanggal 6 sampai 17 Mei.
Di Bandung, Jawa Barat, ada olahan bebek asap si Judes namanya.
Yang pertama saya perkenalkan satu-satu, ada juru bicara Timnas Amin, Ramzi. Selamat sore Bang Ramzi.
Karena ketika sahur di Indonesia kan udah jam buka di sini kan.
Itu kan mereka mengatakan bahwa dulu from nothing kan, mereka bukan siapa-siapa loh.
Tapi karena memang dirasa terlalu jauh dan agaknya terlalu kurang efisien.
Jadi insya Allah mereka juga selalu terinfo tentang berbagai perkembangan, baik itu di Saudi.
Agar ia mau membeberkan trik-triknya mencuri motor.
Dan para pelaku seni budayawan.
Karena nggak mungkin kalau misalnya pakai warna biru Ben Hur misalnya.
Program screening yang lebih banyak di puskesmas-puskesmas.
Tadi malam juga saya bicara di salah satu prokes.
Karena memang tahapnya ini masih berjalan 2 minggu sehingga memang masih belum ada catatan khusus dari Kementerian Perhubungan.
Jadi ya di situ istri saya waktu di rumah, jadi istri saya doang satu-satunya yang saya ingat.
Nah, di mobil ini tuh di drag race tuh ceweknya ada kali lebih dari 5.
Jadi kayak aku nggak, ya udah gitu.
Ojek online delivery menjadi bagian yang lekat dalam keseharian.
Berbeda dengan Abdul Jalil, pedagang ketoprak ini sempat mudik ke Tegal, Jawa Tengah.
Iya, gue coba coba dulu pas awalnya, eh masuk ternyata. Iya.
Dan justru semakin casual, semakin interaktif ya.
Di dalam masjid peninggalan Haji Abdurrahman, tidak hanya ada Al-Quran kuno, namun juga beduk serta mimbar yang berusia ratusan tahun.
Oh iya, karena kalau pas zaman gue tuh dia cuma beberapa orang kalau nggak salah yang Ragunan tuh, sekitar 2 atau 3 gitu.
Jadi saya kalau di dalam itu sangat panas.
Selain itu, telah menembus sejumlah wilayah lain seperti Jakarta, Bogor, Sumedang, dan daerah sekitarnya.
Anda tidak merasakan kenyamanan.
Tapi jangan salah, proses pembuatan jajanan pasar ini tak seinstan saat mencicipinya.
Kalau di Indonesia kan seringnya gorengan, kue basah begitu.
Tentunya dalam proses ini kita perlu memberikan pendampingan pada korban, pada ibu gitu ya.
Dan tidak memiliki sumber kehidupan.
Dia ikut menulis penelitian pada tahun 2019 di mana para veteran Amerika Serikat yang menderita kondisi tersebut menerima terapi.
Juga merupakan sebuah bentuk perlawanan budaya.
Pastikan memang itu sesuai dengan apa yang Anda inginkan.
Saya bicara banyak dengan Menteri Luar Negeri Jordan.
Selama ini, Pemkot Surabaya telah memiliki dua lokasi Car Free.
Sehingga dengan kondisi di mana data-data ekonomi Indonesia pun juga menunjukkan tren yang cukup baik ya di kuartal kedua.
Namun jalan-jalan lain yang mungkin volume pejalan kakinya juga tinggi, belum menjadi prioritas. Seperti apa kalau dari koalisi pejalan kaki? Jadi gini.
Rekornya 820 orang meninggal dunia.
Supaya kita bisa mendapatkan petunjuk lebih jelas.
Stiker untuk kotak suara.
Setiap tahun petani dapat memanen 6 hingga 8 ton biji kopi.
Maupun pedagang tahu Cibuntu. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Karena korban juga pasti menginginkan bahwa uang mereka kembali.
Temuan ini menunjukkan meningkatnya kehadiran polisi.
Penny mengatakan jika masyarakat membutuhkan obat ini dan tidak dapat ikut dalam uji klinik,
All the things that we can do as an organisation.
Gula juga akan merangsang dilepasnya endorfin.
Sama gue juga dulu awalnya balap gue.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lalu ketika jam makan mendekati jam tidur,

Berikutnya data yang kita peroleh untuk investigasi.
Oh, tadinya adanya ini sukanya?
Walaupun second pun ya. Iya.
Orang petugas atau pemulung yang adalah orang Kristen ini.
Apa untuk kerjasama pasti banyak kan setelah kemarin kan.
Dari surveinya Katadata Insight Center juga menunjukkan bahwa 87% konsumen memilih belanja produk dalam negeri.
Jadi Bulog sudah ditugaskan untuk menyerap sekitar 2,19 juta ton.
Jadi kalau menurut gue, kalau menjawab pertanyaan lu tadi, kalau ditawarin, kalau mengajukan diri gue nggak sih. I see, I see.
Emang seumuran sih kok ya sebenarnya sama Kaleb juga ya kok ya. Iya seumuran, terus kan sempet.
Tagihan listrik di seluruh negara ini akan turun sebesar 275 dolar per tahun pada tahun 2025.
Menunjukkan bahwa kelayakan hidup Australia menurun secara keseluruhan.
Menurut media Tiongkok, para ilmuwan dari negeri tirai bambu ini berhasil membuat cloning 3 sapi super.
Apakah Anda melihat hal ini sangat penting?
Tapi ini kemarin ada sindiran nih ya dari Bang Rocky Gerung.
Eh, dan tapi lu berarti pertama kali ikut belain daerah gitu baru SMA atau SMP?
Setahun tuh kira-kira habis berapa sih, Dila, dulu?
Ya, ini juga semacam platform ya di mana paling tidak nanti boatnya bisa datang ke sana dan di situ dilakukan aktivitas memberi makan dan lain.
Datang ke stadion tapi mereka harus melaporkan diri.
Yang ada di platform seperti Airbnb.
Karena ular itu mudah sekali untuk dia berpindah tempat.
Kalau konstelasi saya kira udah jelas ya.
Dengan masker, cuci tangan, dan lain sebagainya.
Dalam satu adegan saja banyak cerita yang dapat diberikan sesuai dengan musik yang dimasukkan.
Sebetulnya yang saya sampaikan ya persis itu.
Sesungguhnya Perpres itu tidak perlu nomor 77 2021 itu.
Kemudian mengkaji penggunaan ganja.
Sehingga gula darah kita juga bisa tinggi.
Sambil menunggu proses memasak kacang hijau dan ketan.
Diduga akibat gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Jangan lupa saudaraku, belum tentu.
Dalam hal ini, saudara bisa membantu baik segi materi,
Tapi, oh, sudah masak ya? Apalagi nanti pakai lauknya.
Terakhir saya ingin minta pendapat dari dua narasumber kami ini.
Tapi kalau berbicara batubara, kita sebagai bangsa Indonesia harusnya berbangga nih ya.
Kalau hiu sendiri, May tahu ada berapa jenis hiu yang bisa ditemukan di Indonesia?
Tetapi kita sadari akan ada adjustment atau keseimbangan harga baru.
Kalau kita lihat dari, saya mau balik dulu ke tadi.
Setelah adonan jadi, kemudian dimasukkan ke dalam cetakan yang telah diberi plastik di dalamnya dan diikat.
Apa namanya, siapa yang setoran-setoran gitu kan.
Kita campur saja semuanya.
Pas akhirnya dimasak selama 72 jam di sous vide.
Bahwa kita harus melihat kepada harta kita yang sesungguhnya, yang Tuhan sudah siapkan untuk kita warisi.
Tanpa jaminan, hanya untuk proposal.
Di mana setiap makannya antara 300 sampai 400 kalori.
Kalau di sekitar jam 6 tersebut dari Padalarang menuju Cicalengka itu tidak begitu dipadati oleh penumpang.
Perintah Tuhan, maka kita tidak perlu khawatir untuk bepergian ke mana pun.
Jadi orang tuh apa ya, bisa ngeliat skillnya tuh nggak harus nyari nyari lagi.
Saya lapor Presiden, Pak, kalau saya lihat kita tetap harus hati-hati.
Nah, kira-kira begitu Bapak-bapak.
Nah, sebelum adanya program digitalisasi perpustakaan,
Gak mewah sih, tapi rasanya dijamin nikmat.
Yang dapat membuat daya rekatnya berkurang dan menjadi mudah pecah ketika dibakar.
Selama ini dirinya mengetahui anaknya bekerja dengan berjualan makanan secara online.
Terima kasih Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif Koridor Indonesia sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Mbak Prita, terima kasih untuk perbincangannya.
Wasit Liga 1 ada 7 wasit yang.
Bahkan di dalam satu debat, tidak di formal sih.
Hujan deras yang terus terjadi sejak Jumat dini hari hingga pagi.
Meski demikian, jumlah tersebut sudah turun jauh dibandingkan tahun pertama pandemi 2020 yang mendekati 400 ribu PHK.
Anak-anak di rumah itu nggak main.
Di meja panjang prasmanan tersaji aneka makanan yang menggugah selera.
Beberapa menu untuk berbuka malam hari ini.

Kemudian isian pastel umumnya berupa campuran potongan wortel.
Agar tidak terlilit utang bersama dengan perencana keuangan Prita Hapsari Ghozi.
Kita kalau udah nyebut kanker, wah, wah gitu kan.
Karena seharusnya ketentuan yang ada tidak dibolehkan.
Ya bisanya cuma ke hutan doang ngetrail gitu loh.
Bulls ya mungkin baru tahun pertama mungkin jadinya.
Jadi hampir sebagian wilayah Kalimantan Barat itu sudah dipenuhi izin-izin konsesi.
Kalau kita bicara olahraga memang semua orang bisa berolahraga.
Dan itu elektabilitasnya kelihatan naik.
Tapi maksudnya dengan sekarang sudah berkeluarga.
Ada peran aktif kepolisian untuk mengusut iklan ini?
Membuka peluang sebenarnya bagi pelaku UMKM.
Mahasiswa ini wajib punya cabang olahraga yang ditekuni.
Ditambah bonus pemandangan hamparan hijau persawahan dan perbukitan sejauh mata memandang.
Nah, kita tuh terbang untuk di maksimal kecepatan angin itu di 20 km per jam.
Harga-harga pangan, awasi sistem dan jalur distribusi, awasi terus.

Dan seberapa besar sebetulnya biaya untuk membiayai timnas dari pengalaman Pak Aji?
Wih, bagus nih kayaknya lapangan-lapangan jadi cantik nih Cen. Di Pamulang kayaknya tempat lu kan jadi cakep tuh.
Oke, mungkin terakhir Bang Faisal.
Itu yang kurang di dapur.
Karena memang spesialis dari kita bisa custom sesuai dengan keinginan dari desain-desain customer dan arsitek.
Di pelatnas pun nggak langsung melejit karena Sampai umur Melejit. Oh, aku
Yang ditebang. Ini daerah kami yang ditanami.
Baik dari segi percakapan dengan nenek moyang seperti yang dilakukan Brian Fuata.
Kan tadi saya sampaikan panjang.
Etos kerja, mindset dan segala macam.
Alasannya kenapa sih Pak BNN ini juga menolak?
Sama-sama, Maggie. Selamat pagi.
Rakyat miskin yang terampas tanahnya itu dipulihkan lagi.
Jadi gimana dong? Jadi kalau Harus persiapannya seperti apa?
Lansia merupakan jemaah haji yang paling banyak.
Jadi subuhnya itu jam 6 kurang sedikit.
Ya, kalau sampai saat ini permintaan ini paling besar dari pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Dan kami sendiri mendorong agar pengusutan kasus ini benar-benar.
Mereka yang makan siang sambil melantai dan telinga tak lepas dari suara speaker. Banyak.
Jajanannya lengkap, jajanannya tuh zaman-zaman dulu ada, dari yang tradisional sampai yang
Tapi secara empiris nanti coba kita cek lagi Mas ke lapangan karena ini kan menyangkut kasus ya. Sejak.
Kami akan terus memantau dan mengevaluasi pergerakan dari penjualan tiket ini.
Favorit. Terima kasih, terpujilah nama Tuhan untuk
Sementara kalau sentimen engagement itu adalah kita menghitung bahwa apakah sentimen negatif itu pure adalah respon engagementnya adalah negatif atau justru sebaliknya.
Pengharapan. Terima kasih kepada semua pendengar yang setia. Kita akan bertemu kembali.
Dua pendekatan. Pendekatan yang pertama adalah ya udah kita punya uangnya berapa,
Eits, tapi sebelum itu saya juga mau bungkus deh auk dan kue basahnya untuk keluarga di rumah. Rizka Rizlia, Rizky Rahadian,
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.
Ini bisa jadi salah satu opsi kalian jika ingin tetap sehat dan aktif.
Kembali lagi bersama kita berdua, masih bersama Vincent Manahem dan Abu Christian.
Studi menunjukkan kemampuan orang saat membaca konten multimedia.
Artinya kalau Kemenhan mungkin tidak sampaikan kepada publik.
Di samping itu, orang dewasa juga butuh beragam vitamin seperti vitamin A, B, C, D, E, dan K.
Coverage itu sebetulnya basisnya adalah basis domisili.
Oh, berarti di Bali United kayak max kontrak nih, Bu.
Nggak memanggil ataupun menyinggung sedikit pun ke Pak.
Menjaga pola hidup sehat dan istirahat yang cukup.
Sebelum umur 30 lah.
Tapi setelah MOU, pimpinan dan teman-teman sekalian.
Intinya kan gitu. Jadi setelah basket kita mau ngapain nih? Kan kita tahu bahwa hal-hal yang positif tuh harus diajarin, bukan tentang basketnya aja.
Begitu ya Mas Revo, termasuk ahli teknologinya.
Dari dapur rumahnya di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Saya tidak pada posisi seperti itu.
Hospitality mereka kadang-kadang kenyamanan, promotif itu lebih baik.
Ini hanya upah yang paling rendah, ya, terendah.
Tugas yang lain yang berusaha untuk dilakukan adalah mengakselerasi bantuan kemanusiaan.
Jadi gue ngerasa gaya main gue nggak kayak dulu gitu.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Sebelumnya kita supply banyak untuk croffle, croissant waffle.
Satu keluarga miskin, satu sarjana.
Ataupun calon pasangan kita itu.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya saat ini di pasaran.
Was to take more opioids.
Karena kalau kita tidak hati-hati, naik lagi, nurunkan itu nggak gampang.
Tapi tetap dibiarkan ada di sini.
Yang harus dilakukan. Saya jadi ingat dulu.
Cocok banget kalau Anda menyukai masakan pedas.
Ada juga kendaraan roda dua seperti motor Ninja, BMW, Ducati, dan Yamaha.
Berapa kali emang gak.
Dan saya yakin kalau kita komitmen.
Yang selanjutnya ini akan mengurangi ya.
Jadi gue bukan sebatas profesional.
Mulai dari menjaga suhu tubuh, suhu ruangan, dan kebersihan kandangnya.
Dan ya, untuk tahun depan.
Telepon sana sini terus dan sebagainya.
Mendiskusikannya dengan cara yang nyaman bagi anak. Orang tua perlu menjadi teman diskusinya. Artinya
Cuman akhirnya dari dia juga nggak keburu lah.
Setelah mencoba buah alkesa, yuk ikut saya ke Tangerang Selatan untuk berburu buah langka lainnya.
Itu keterlambatan karena pembebasan tanah, Pak. Ini luar biasa.
Ini terus saya keserimpet.
Sekarang di depan saya udah ada 5 menu yang paling menarik buat saya.
Yang saat ini berada di 14 hingga 15 ribu rupiah.
Berarti kita akan lebih tenang lagi kan?
Teman-teman, apalagi generasi muda yang mau bergerak di bidang konservasi.
Kemarin kita juga ngundang beberapa cewek-cewek, kita open juga, kita bikin.
Yang pertama adalah lampah lumrah.
Yang penting kuliah gue lulus, terus mungkin West Bandit.
Karena biasanya nanti kita juga harus membantu banyak.
Victoria melihat antusias penonton itu bagaimana?
Ditambah dengan kendala bahasa dan perlakuan berbeda.
Bahkan mungkin lebih parah karena bahkan sekarang konsesi-konsesi.
Ini enggak. Kayak kacamata gini kacanya.
Sehingga kita butuhkan dokter-dokter dari luar negeri untuk melakukan transfer ilmu yang terbaru kepada dokter-dokter di Indonesia.
Tapi apa namanya, dengan melihat bagaimana kondisi penyebaran dan penularan dari COVID itu.
Karena kalau misalnya kita mau berbicara.
Tapi di produksinya itu kadang tuh langsung dia panas-panas, kita langsung dikemas.
Jadi menampung air, takutnya airnya masuk.
For taking the lead and encourage every other jurisdiction.
Dari situ kita evaluasi untuk penguatan berikutnya.
Yaitu sebanyak 385 zona.
Kan susah tulang ekor pan.
Pengembangan komik menjadi film tentunya bukan sesuatu hal yang mudah untuk dikerjakan.
Tapi lihat aja nih saat saya mencoba, perut saya sampai hampir kram karena susahnya membalik ban mobil bekas.
Itu gimana kok ceritanya akhirnya memutuskan untuk Bali United nih?
Kita tahu kan di Gaza ini ada sekitar 2,2 juta ya penduduknya dan.
Konflik agraria itu menunjukkan ada resistensi.
Dalam sejarah Pilpres, yang namanya Bawaslu itu jarang sekali diminta klarifikasi, konfirmasinya.
Berarti bisa dipastikan BSSN sudah memvalidasikah apakah ini memang benar-benar data Kemensos atau masih dalam proses untuk memvalidasi?
Itu terjadi perubahan, yakni adanya perpanjangan kembali terkait dengan jenis medium, namun ada tambahan kenaikan HET dengan beras jenis premium yang seperti disampaikan.
Itu benar. Saya sering mengungkap itu semua.
Tahu jadi psikolog. Sampai akhirnya udah lah itu ya, rujuk, penampilan membaik dan puncaknya di Rio.
Karena minta bantuan atau mau.
Oke, baik. Berarti salah satu faktor yang penting atau tidak kalah penting juga adalah pembenahan transportasi publik yang merata begitu ya Pak.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan daring Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG,
Keberadaannya sangat membantu sebagai salah satu moda transportasi dalam kota.
Dan suatu saat nanti dapat bersaing dengan sepatu-sepatu olahraga merek impor.
Lu minta ke pelatih, lu mau ngerengek sampai gimana juga.
Direktur Utama Pamjaya Arief Nasruddin menyampaikan rencananya untuk menambah ribuan kilometer pipa.
Ya, realokasi dan refocusing memang sudah dilakukan.
Ember diganti setiap 2 pekan sekali dan diaplikasikan selama 6 hingga 7 bulan.
Melalui berbagai tarekatnya ya, baik Syatariyah maupun kemudian Naqsyabandiyah gitu.
Kalau dikatakan perang di Ukraina, itu bukan kita.
Yang mana dia meramu jamu khusus untuk Keraton Pakalaman.
Dan semua orang juga punya opini terhadap ini.
Kayaknya nggak ada target emas yang digadang-gadang gitu.
Hampir semua kebutuhan hewan peliharaan yang tidak ada di kota.
Maka Majelis Umum PBB sudah memberikan wanti-wanti bahwa penghilangan orang secara paksa.
Untuk harganya Rp30.000 per porsi.
Yang menunjukkan kasih kita kepada sesama manusia.
Harus terancam hilang, tergusur proyek Rempang Eco City yang mulai digagas pada 2004 lalu.
Jadi kamu yang berangkat ke Asian Games.
Kayak gue sebenarnya itu cuma akademi sih jatuhnya ya, bukan yang klub Perbasi gitu.
Tak heran, lontong cap gomeh ini termasuk menu yang cepat sekali habis di kedai ini.
Mereka mempunyai tanggal pasti untuk mendapatkan gaji.
Saat ini kami terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu di kantor MUI Pusat Jakarta.
Ya, tapi Yayasan Konservasi ini pasti melakukan edukasi ya.
Berikutnya juga saya sebagai penulis.
Meski tidak setampan pemuda minimarket,
Kita ini negara yang kuat dalam membangun sepak bola, baik di kultural tetapi juga di infrastruktur.
Dari tindakan-tindakan kekerasan.
Jadi ini ya, jadi ingin mandiri begitu ya. Mandiri.
Kok sudah dikelola secara lebih kuat, lebih powerful, malah jadi turun.
Paling cuman segini, terus proteinnya lebih banyak.
Kiranya apa yang telah kami diskusikan mengenai kesiapan kita dalam menunggu kedatangan-Mu yang kedua kali.
Nubuatan sedang digenapkan dengan cepat.
BSSN sedang mau melakukan investigasi digital forensik.
Karena di orang tuh selalu berpikir, oh kalau
Bukan ada ini, bukan ada apa namanya tujuan kaos gitu loh.
DPRD itu sekitar 20 sampai 25 Miliar.
Air panas akan membantu melunakkan tepung sagu dan membuat adonan menjadi elastis dan mudah dibentuk.
Tapi kan nggak enak, kita nggak bisa tunjuk ya orangnya ya. Tapi tentu.
politik hukum di Indonesia.
Jadul juga like Karl Malone.
Ya, kalau seri artinya peluang untuk lolos menjadi semakin membesar.
Yang against ada 14.
Diberikan skim oleh pemerintah.
Ke Radio Advent Suara Pengharapan.
Makan sandwich western sudah biasa, kalau sandwich Jepang sudah pernah coba.
People together in a way that is more cohesive than when the parks are bigger. Secara historis, para perencana kota tidak memperhitungkan ketersediaan ruang untuk taman yang lebih kecil. Namun,
Mencapai 193,6 juta.
Nah, di gas 3 kilo itu kan subsidinya cukup besar gitu ya.
Atau nembak terus maksa lah istilahnya kasarnya gitu.
Nah, jadinya resolusi teleskop itu tergantung berapa besarnya itu teleskopnya.
Bukan di NBA Summer League aja ya.
Adalah terkait dengan peningkatan disiplin dan juga penerapan prokes pada PPKM tahap 2 ya Pak ya. Di
Terutama ketika terjadi kebakaran.
Apabila berada di tempat tidur, stay there.
Namun kemudian di dalam momen menunggunya tersebut,
Dan butuh untuk punya keinginan kuat untuk terlepas dari jeratan pinjaman online tersebut.
Ya, tentu kita melakukan research untuk harga-harga apa yang bisa terjangkau.
Jadi gue at least gue tau lah momen-momennya bakal ngapain orang gitu.
Akibat perang Rusia Ukraina nih Pak Arief, resesi di depan mata.
Meskipun ATO mungkin telah mengambil laporan pajak beberapa orang.
Sampai sekarang pun PDI Perjuangan juga belum mengajukan secara resmi.
Sumber daya akan dialihkan ke pengiriman harian pos kilat, surat prioritas, dan parsel.
Kuliner berbahan sayuran dan buah tentu menjadi penting demi menjaga keseimbangan asupan gizi saat berpuasa.
Apakah ini menjadi peluang bagi Indonesia untuk bisa melawan Jepang besok?
Kemudian salah secara hukum gitu.
Sehingga mereka masuk ke sektor formal.
Konten media sosial itu kan tendensinya untuk mencari perhatian.
Jumlah uang 37,8 miliar rupiah.
Tidak juga. Kita memang sangat menyesuaikan dengan perkembangan COVID itu sendiri.
Saya pun keluar sejenak dari Tol Cisumdawu
Nah, ceritanya mungkin hanya sampai di situ.
Setelah itu, barulah sang caleg datang untuk menjalankan ritual dan amalan yang disarankan.
Saya kira statement itu sangat sadis.
Nah, lalu apa saja sih Prof sebenarnya kondisi yang harus diperhatikan ketika seseorang ini melakukan PCR kumur?
45. Tahu nggak kalau sebelum itu Cirebon udah ada proklamasi kemerdekaan?
To be able to play at the highest level possible. Ya, Kas.
Masalahnya, baik FOMO maupun YOLO kadang-kadang menimbulkan spending habits atau kebiasaan pengeluaran yang menjadi tidak sehat.
Abu juga sama pendapatnya sama kayak Ko Jojo mungkin persis banget pendapatnya kayak gitu.
Khusus untuk remaja berusia hingga 25 tahun.

Bumbunya itu merasuk, jadi enak lah, jadi mantap, pas. Ya, rasanya itu benar-benar nendang gitu lah istilahnya.
Tapi kita mesti mau kan melakukan tugas itu.
Di antaranya mengkombinasi makanan yang salah.
Mereka sebutannya ini adalah paus rumahan.
Perlu banget ya mengetahui itu ya.
Selain ini, ada banyak fakta yang cukup membuat kita mengelus dada.
Apa kita punya lab sendiri yang kalau di China kan mereka punya labnya di Wuhan gitu.
Terakhir Mbak Anggiastri, kalau melihat apa yang terjadi antara Lesti Kejora dan juga Rizky Billar.
Jadi pertukaran network untuk science information, discussions, dan juga tantangan-tantangan atau juga skill set lain yang memang ini saling sharing lah.
Mulai di situ kita mulai punya banyak aktivasi, mulai banyak kegiatan.
Saya itu udah langsung nerima photoshoot bulan Desember.
Yang di mana di situ memang nggak ada aturan atau flow control dari massanya.
Sementara tim kuasa hukum Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi tetap menganggap rangkaian peristiwa dalam surat dakwaan tidak diuraikan secara utuh.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Putri Candrawathi dengan pidana penjara selama 8 tahun, dipotong masa tahanan dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Benar-benar lemaknya itu udah di.
Aku lupa makanan pertama di Indonesia.
Protein rekombinan ya, kalau kita lihat untuk vaksin AstraZeneca ini ya.
Sebenarnya bisa disiasati dengan gimana sih?
Oke, nah kalau untuk anaknya sendiri.
Saya menyiapkan gula merah yang sudah dicairkan dan didinginkan.
Nah, olahraga ini penting untuk meningkatkan ketahanan dan juga daya tahan fisik mereka.
Ataupun penonaktifan di tubuh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Atau Anda dapat menulis di email kami.
Penangkapan dilakukan KPK karena Wawan dianggap tidak kooperatif dalam proses penyelidikan.
Apa deketin semua cewek udah anak DBL.
Mengawali kecintaan pada dunia seni dari kebiasaan menyanyi sejak berusia 3 tahun.
Tapi setelah beberapa lama, mungkin karena udah beberapa tahun ya di sini, jadi sekarang udah mulai banyak yang tahu.
Peran-peran yang bisa membuat keputusan.
Sekolah kan banyak pilihannya, lo bisa homeschooling gitu.
Tapi bagaimanapun usaha kita agar iktp ini mereka punya gitu.
Susah gimana mau punya pacar? Iya.
Dan kemarin sempat dikonfirmasi langsung oleh manajer PR LRT Jabodebek bahwa ini masih
Banyak juga pelanggan yang berasal dari luar kota seperti Malang dan Bandung.
Mesin cucinya rusak, kemudian dia perlu mengganti.
Ternyata kita juga banyak sekali hal yang sudah bekerjasama.
Nggak bisa dijelaskan dengan normatif gitu kan.
Terima kasih untuk atensi Anda, Dennis.
Alasannya kenapa nggak kepilih kan waktu itu.
Rupiah. PDB per kapita Indonesia tahun 2023 mencapai 75 juta rupiah per kapita.
Seperti contohnya ada acara-acara di Puri, kita di sini juga dapat undangan untuk menghadiri acara di Puri.
Inspirasinya kayaknya ngeliat dari Malaysia ya.
Di sela-sela kunjungan kerja di Ibu Kota Nusantara Kamis siang, Presiden Joko Widodo memprediksi
Namun selangkah lagi menjadi seorang mahasiswi.
Dengan perhitungan penghasilan per tahun 60 juta dan penghasilan kena pajak 6 juta.
Sementara yang tidak bisa digunakan sebagai dasar hukum dalam penentuan penghitungan suara. Penghitungan suara itu nanti di KPU berdasarkan rapat pleno.
Sudah melewati sejumlah tahap mekanisme protokol kesehatan.
Berikutnya, 1 Petrus 2 ayat 21.
Mewah banget dan sekarang saatnya kita untuk
Kita menjadi pesimis atau kita menjadi optimis.
Selanjutnya, yang ketiga adalah cari tahu aktivitas fisik yang sesuai dengan aktivitas sehari-hari.
Saat ini sendiri memang sejak pukul 4.30.
Tapi di Rafael di dalam 3 bulan langsung.
Ada terdapat jeda hanya sekitar 1 menit 15 detik.
Pasta padat tinggal ditata pada alat cetakan dengan diameter 3 sampai 4 cm.
Oke Dila, terima kasih waktunya ya, sudah menyempatkan diri datang di podcast Si Paling Sport. Oke, siap. Si Paling Sport.
Yang pertama tuh sebenarnya saya nangis terharu, Mas.
Merancang konsep film baru.
Rejo, Kecamatan Sunggal, Kabupaten Deli Serdang pada Senin siang.
Cuman belum ada bantuan langsung dari pemerintah seperti itu untuk makanan.
Menurut prakiraan cuaca, musim mudik Lebaran tahun ini jatuh di musim pancaroba.
Jagung saat ini, jagung impor itu masuk ke pelabuhan kita sudah di atas 5.000.
Sementara dia mengosongkan muatan hariannya yang berisi sampah atau kotoran-kotoran yang lain yang kira-kira dia masih bisa gunakan.
Coba sebagai koki, koki untuk masak telur di sana.
Pertanggungjawaban pelaku serta melawan.
Karena yang diutamakan adalah peribadatan di saat Imlek.
Produser lapangan CNN Indonesia untuk mengetahui bagaimana harganya.
Terkait dengan bagaimana adanya onboarding target 1 juta UMKM di katalog LKPP.
Akhirnya putusinnya pas kuliah itu.
Apakah petani mulai enggan bertanam?
Mereka belum paham, tapi mereka hati-hati.
Saffron also is very healthy, benefit, advantageous for the body, full of vitamins.
Tambahkan 5 siung bawang putih sebagai penghilang aroma amis ikan.
Lebih khusus lagi, apa yang bisa diberikan oleh mereka yang sedang mencari pekerjaan misalnya.
Kliwon adalah waktu yang paling sakral.
Yang kedua pos untuk tabungan dan investasi.
Wajah Rakyat Jelata itu 2012.
Apa yang ingin disampaikan? Singkat saja Pak Ade.
Termasuk untuk orang-orang yang sudah berusia di atas 50 tahun sekalipun.
Pada hari itu, mereka yang berpikir bahwa Allah akan menerima persembahan.
Saya nyari istri yang ngertiin kerjaan saya juga.
Dan dari BLU rumah sakit juga ada.
Kalau pembelian barang impor yang kita lakukan secara rutin itu atau pembelian barang impor yang kita lakukan itu tidak rutin.
Kalau 2019 kita hanya pure diskresi kepolisian.
Maka memang apa boleh buat, kekerasan itu memang dilestarikan secara sengaja.
Tapi memang kalau lolos verifikasi, guys.
Sekarang Amerika kamu lihat berapa? Ayo Nana, Amerika.
Sektor pembangunan, tapi justru.
Bahwa kita tidak bisa menemui.
Karena kan Anies kita tahu misalnya.
Itu nanti tergantung lagi dari seberapa banyak yang dikonsumsi, bahkan usia dan jenis kelamin juga berpengaruh.
Diambil alih dari tanah masyarakat seperti yang terjadi di Rempang.
Jadi sebaiknya kita menunggu dulu.
Sehingga baik WSKT maupun WIK, saya kira mereka harus mencari sumber alternatif pendanaan lainnya ya.
Karena kalau dulu tuh mana pernah sih Indonesia punya indoor pool gitu kan.
Indikator tadi disampaikan oleh Pak Bakti.
Nah, memang ada musim-musimnya.
Semoga ini menjadi alarm untuk kita semua dan tidak ada lagi kasus serupa yang terulang.
Tuduhan. Terima kasih sekali Pak Luhut atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Tapi saya mau coba, penasaran mau coba dulu rasanya gimana.
Banyak orang memilih barang sekali pakai saat traveling. Saya kemarin sempat lihat keluar kota.
Karakter itu tidak sama dengan yang mereka bayangkan.
Namun pria yang lolos sebagai anggota DPR RI periode 2024-2029 dari Dapil 2 Jawa Timur ini yakin bahwa tidak ada oposisi total dalam politik Indonesia.
Jadi kayak ya tim-tim berarti nggak kayak beli kucing dalam karung gitu semuanya gitu kan.
Karena tentu ini akan menjadi salah satu perbincangan yang cukup menarik.
Kita lain waktu kita bakal ngobrol lagi panjang nih sama Kak Riko.
Yang kelihatan justru saling menyerang, yang sebetulnya nggak apa-apa, asal kebijakan.
Selamat malam dan salam sehat. Selamat malam. Unjuk rasa warga Parigi Moutong.
Dari masyarakat, terlebih juga anak-anak muda ya.
Jadi ada Kali Plumbon, Kali Beringin, kemudian banjir Kanal Barat, banjir Kanal Timur, Kali Tenggang, Seringin, kemudian ada Babon.
Sehingga kalau potensinya tersedia.
Ya, untuk sesi selanjutnya.
Wartawan yang menunggu di luar pun langsung berdiri.
Salah satu cemilan-cemilan khas dari wilayah Bogor.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan lebih dari 100 ribu ya.
Yakni kuah kaldu dan tom yum.
Meskipun saya hanya minta di.
Tapi ke depannya mungkin dipersempit lagi, nggak nyampe 200 km. Jadi kemungkinan 100 km.
Digunakan untuk klub profesional.
Akhirnya muncullah desire untuk apa, rasanya tuh jadi kebutuhan.
Semua lini gitu, kayak lu harus bisa.
Tapi kalau di dalam ruangan tetap memakai masker.
Karena gue belum pernah nyetak hasil foto gue juga.
Iya, tentu saja kenapa kita mulai dari 2 hari.
Nah kan setelah ini nih.
Turun malah. Turun beberapa poin dong.
Pihak-pihak yang memiliki power untuk menyelesaikan.
Terus ini Mimin sendiri kan asli Jakarta atau asli mana, Min?
Kita beri bantuan gizi ibu yang sedang hamil.
Terjadi sejak lama gitu karena sekarang.
Dan kita lagi dan gue Abo Christian.
Kebijakan umumnya negara sedang darurat.
Dengar dengan baik curhatnya.
Beberapa ada yang dehidrasi, kekurangan cairan.
Wake up at 4:30, you practice.
Apa Mas Gibran akan tampil di luar kebiasaannya?
Tapi kalau dibandingkan dengan swab antigen.
Kunci jawaban. Nah, ini kemudian.
Silakan Pak Prabowo untuk menanggapi jawaban dari Pak Ganjar.
Itu masalah Vincent kalau menurut gue dari kemarin-kemarin gitu.
Gue cobalah email lagi ke orang FIBA-nya, gue bilang.
Ya, berangkat.
Sehingga nanti kemudian pada saat mereka bergabung merge dalam perusahaan BUMN karya yang akan di merge kemudian hari itu sudah dalam kondisi yang memang menuju tahap penyehatan ya.
Dalam impian saya ke depan.
Termasuk di Pulau Kalimantan dan juga Sulawesi yang terdampak banjir tahun 2013.
Mesti saya sudah dapat listnya.
Karena kecenderungannya memang dalam jangka pendek ini kemungkinan akan terjadi flight to quality seperti itu.
Ini kayak baru mungkin 10 tahun terakhir kali ya ada ini ya.
Dengan berhasilnya atau dioperasikannya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Belajarnya mungkin mata kuliahnya ya pengantar ilmu kepelatihan.
Semua orang pasti pengen dong punya rambut yang bagus.
Itu sakitnya sampai di ujung hidung, sampai kadang sampai ke ujung kepala.
And for dessert we have kunafa.
Kami harapkan kabar berbahagia menemani Anda dalam segala aktivitas pada hari ini.
Selain mie, hidangan ini juga menggunakan toge, kangkung, siomay, dan bakso.
Tapi semuanya itu sekali lagi berdasarkan bukti-bukti dan fakta-fakta yang itu diungkap secara profesional.
Ya, ya nggak sering-sering banget sih.
Merasa gak enak, latihan lebih rajin lagi, Om. Oh.
Pengeroyokan juga di pertandingan Persis.
Satunya lagi buat saya, satu lagi buat customernya.
Kutubnya itu jadi dua, kanan kiri, kanan kiri.
Nah, ini pada akhirnya kembali lagi ke pekerja di belakang layarnya.
Tapi kemudian bukan hanya ada satu kota nih yang dikembangkan.

Kenapa? Karena memang pada bulan depan, pada bulan Juni, target vaksinasi di Korea Selatan itu sebenarnya harusnya mencapai 25%.
Cepat atau lambat, karena perdagangan bebas, untuk praktek kedokteran tidak bisa dihindarkan, bisa dilakukan dokter.
Nah, selain menjadi hidangan sayur bobor, daun kelor juga bisa disajikan sebagai minuman wedang loh.
Bukan dari Women in Motorsports Indonesia gitu.
Tapi jangan internet gratis.
Ini juga suatu teguran bagi kita semua yang sering menganggap kita adalah orang benar.
Sayangnya, kemampuan tersebut tidak didukung dengan kesadaran.
Beliau menjelaskan begitu soal bagaimana zat kimia dan juga zat kandungan dari narkotika golongan 1 atau ganja ini.
Yang juga sulit dikalahkan saat menjadi lawan klub.
Gue banyak terinspirasi dari El Budimansyah karena
Jadi dan kalau misalkan di beberapa sekolah yang lain.
Nah, tapi sejak 2014 itu berubah tuh.
Pergantian pengurus ini menjadi menarik lantaran dilakukan di tengah bergulirnya kasus mantan pejabat pajak Rafael Alun Trisambodo.
Mungkin membutuhkan koordinasi yang baik.
Demokrasi memiliki kewajiban untuk mencegah perang.
Betul-betul harus dipersiapkan berbagai infrastruktur kendaraan yang juga ramah lansia.
Tapi tadi saya lanjutkan bahwa ini yang kita sampaikan ke TikTok kemarin.
Yang adalah salah satu tujuan dari pekabaran siaran Radio Advent Suara Pengharapan.
Oke, tampaknya kita masih nanti bergabungnya Bang Effendi Gazali nanti untuk memotret ataupun menganalisa bagaimana gaya komunikasi politik dari ketiga cawapres.
Karena potensi hujan dengan intensitas sedang bahkan hingga lebat.
Tempat favorit saya. Kita lihat di belakang.
Akan lebih menarik nonton tim-tim yang seperti itu sih.
Tepat tidak walaupun dikatakan terlambat?
Perlu perawatan nan intensif.
Jadi saat ini sedang ada infrastruktur panjang pipa yang sedang dilakukan oleh kami.
Menjawab pertanyaan yang disampaikan oleh calon presiden nomor urut 3 Bapak Ganjar Pranowo.
Akhirnya direspon Satgas Penanganan COVID-19.
Selamat datang di Kampung Nastar. Sesuai namanya, kabarnya salah satu kampung di daerah Ciledug ini punya banyak pedagang ataupun pengusaha rumahan home industry yang menjual kue kering nastar.
Soalnya kan lu baru posisi kan 4 tahun ya, berarti 4 5 tahun.
Saya kira itu yang menjadi harapan kita.
Bumbu ketumbar biasanya dipakai buat kambing guling misalnya, ya nggak?
Karena parpol lah yang menjadi pilar demokrasi.
Makanya untuk teman-teman Pontianak jangan kecil hati.
Kan ini perlu kajian secara komprehensif ya.
Biak Numfor kaya akan tradisi budaya serta memiliki sejuta potensi alam.
Dan laporan itu disusun oleh Deborah Groarke untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Yang kuat bagi Al-Zaytun itu dasar negara dilaksanakan.
Kembali pada formula awal.
1967. Harus membutakan matanya sendiri. Berbekal ilmu yang dipelajari dari Salah satu jagoan yang paling kuat di bumi langit. Kemudian
Baik swasta maupun BUMN.
Termasuk calon dari ex-napi.
Tidak ada penambahan income, Mas?
Padahal seharusnya kalau kita mencontoh di negara negara yang lebih maju.
Supaya mendorong anak-anak muda untuk aktif berusaha.
Nah, kami akan memberikan tips cara bijak menggunakan pinjol ataupun paylater.
Ini benar-benar menyegarkan ya. Tapi yang saya rasain di
Benny adalah salah satu pengguna kendaraan listrik yang lumayan sering pergi keluar kota menggunakan mobil listrik.
Selain di para saksi-saksi ahli yang tadi sudah diperiksa dan saksi fakta kami.
Penulisan saya masih menyusun.
Namun bukan berarti kita tidak boleh melakukan olahraga nih.
Tapi tanpa Mitoma pun pemain Jepang kualitasnya jauh di atas Indonesia.
Ini bagaimana supaya ya obat-obatannya juga tepat, tapi affordable ya, sanggup ya masyarakat membayarnya, dan juga kita tidak terlalu tergantung pada ya big pharma itu.
Di daerah pertahanan sendiri.
Kita akan bertemu kembali pada waktu dan gelombang yang sama pada esok hari.
Brian Akmal dari Universitas Trisakti.
Dari tes wawasan kebangsaan ini harus segera memberikan tugas dan tanggung jawabnya kepada atasan.
Mengklaim bahwa dengan menarget platform seperti Stay secara langsung.
Dokter bisa memberikan obat ini dengan memperhatikan penggunaan sesuai dengan.
Nah, ini nggak terjadi sampai sekarang.
Atau dia itu pemberi energi, salah satu energi, sumber energi utama. Gitu.
Jika lelah bisa beristirahat di rest area yang ada di kanan dan kiri jalan tol.
Di pickleball sendiri untuk teknik memukul kita beban lebih ada pada di bahu.
Baik, itu tadi jawaban dari Polri soal bagaimana mengelola aset supaya nilainya bisa tidak turun terlalu jauh.
Semua tugas berat ini harus dijalankan dengan ekstra teliti dan hati-hati.
Dan alamat email awrindonesia@yahoo.co.id.
NTP adalah rasio antara indeks harga yang diterima petani dengan indeks harga bayar yang menjadi salah satu indikator kesejahteraan petani di suatu wilayah.
Arah ke mana gitu. Itu hampir 2 tahun gitu.
Berawal dari bermain piano, Erin kemudian tertarik untuk mempelajari biola.
Dan ada berapa yang dilibatkan kalau jumlah masyarakat?
Anies itu paling sedikit dia 17.
Sekali lagi saya sudah sampaikan bahwa ini adalah upah terendah.
Ya kalau bisa dibilang yang paling tua di situ Kaleb lah di line up gitu kan.
Kalau gue lihat di Capak Widya.
Sementara tren PHK di sektor startup diakibatkan dari situasi pasar keuangan global yang semakin ketat.
Kemenangan 58% itu nggak berubah.
SMA gimana ya, kayak suka ya, namanya suka basket, kayak kita hobi, kita jalanin doang gitu.
Kabid Pencegahan, Pengendalian Penyakit, dan Pengelolaan Data dan Sistem Informasi Kesehatan Kota Yogyakarta,
Daging ayam mudah sekali juga.
Karena itu suatu rasa keimanan saya dan kepercayaan saya menyatakan.
Kedalaman dive spot ini mencapai 18 hingga 30 meter.
Kamu akan menuruti segala perintahku.
Kita kan emang tim yang diprioritaskan buat juara kan.
Gue dapet emas, dapet dua lagi emasnya.
Saat anak muda kita meninggalkan pertanian, hancur negara ini.
Karena kalau makanan manis tuh ketika kita lagi nggak mood itu pasti bikin kita jadi bahagia secara nggak langsung.
Selain itu ada juga dorongan hak angket digulirkan bukan saja terkait Pilpres namun juga Pileg.
Selain itu terjadi pula di Desa Tulung Rejoh.
Jadi yang penting menurut saya adalah bahwa kalau nanti disepakati oleh debitur, kreditur, mereka akan bersepakat dalam penyelesaian utang piutang lewat PKPU.

Jago di saat itu gitu.
Dalam arti betul-betul pemerintah harus membatasi beras impor yang masuk.
Oke, jadi akan ada dua nih yang meneruskan ataupun mengusung keberlanjutan program-program ekonominya Pak Jokowi.
Supaya mereka mengaktifkan kembali PPKM Mikro ini.
Karena kalau Bulog itu keputusan ada di sini.
Ketemu gue aja waktu IBL semifinal di Brojonegoro waktu 2019 itu.
Omset penjualannya mencapai 30 sampai 40 juta rupiah.
Kemudian tambahkan topping manis seperti selai blueberry atau asin seperti kornet atau telur.
Ini sebenarnya pekerjaan ini harus diulang-ulang juga.
Tapi apakah bikin gula semutnya mudah?
On Palestinian communities inside Israel itself.
Bisa aja mereka jadi dokternya pembalap atau misalnya jadi dokternya di sirkuit gitu kan, medical.
Kenapa? Karena keduanya kan membawa narasi keberlanjutan.
Jika ini terjadi, pasien bisa mengalami cacat atau bahkan kematian.
Jadi yang disarankan lebih kepada olahraga yang high training.
Peneliti masih memiliki beberapa hipotesa.
Dengan Pak Asop dan juga Kapolda Jabar.
Itu sebenarnya tidak bisa digunakan beberapa kali karena sesudah satu kali dia sudah menghasilkan garis positif.
Di mana semua orang itu boleh menyampaikan opininya gitu.
Kita kan harus mau tidak mau harus mematuhi peraturan di pemerintah Denmark ya.
Namun, jika untuk dikonsumsi ternyata masyarakat punya berbagai pandangan.
Dan penawaran khusus ditambah ini ada pay later juga.
Yang memang ditugaskan untuk menyiapkan cadangan pangan pemerintah, tentunya beras.
Bagaimana kemudian nanti suku cadangnya, pemeliharaan dan sebagainya gitu.
Ketika buka di sini, di sana sahur.
Ya kita kan lagi wabah gimana, lagi wabah banyak.
Kalau di Serpong ini ragging atau bullying, Mas Reza?
Saya apa itu namanya nggak melihat tangannya yang gemetar atau.
Bener, kelihatan kan langsung makprul.
Yang akan saya rekomendasikan untuk Anda.
Lalu mengimbanginya dengan menambah nutrisi dari sayur dan buah.
Itu bisa kelihatan di statement-statementnya OKI.
To keep children in education or whether it's support to get.
Kemudian ya saya diterima dan laporan saya diterima gitu kan.
Keluaran 20 ayat 10 menuliskan.
Oh iya, gue mau beli rumah langsung di Pondok Indah nih dua.
Masuk dalam kelompok penganan yang harus dibatasi jumlahnya.
Tetap waspada begitu ya, Mbak Ita.
Aktivitas perkotaan, kemudian tadi beberapa hal yang terkait dengan maintenance.
Nah, kalender ini dikenal luas sebagai kalender
Jadi bagaimana kemudian cawapres Anda meyakinkan bahwa
Tak jauh dari ruang tahanan, ada ruangan sentral yang digunakan Belanda sebagai tempat instalasi kelistrikan untuk menerangi seluruh gua.
Kemudian ada brambang asem.
Overall kalau saya lihat itu udah ada sih jalur sepeda ya yang ada warna-warna itu semuanya overall udah. Oke, tergantung inilah.
Ada pula pempek pizza.
Selain siap diaudit Pak, ini kan kemarin Bapak dan juga Pak Erick Thohir dilaporkan ya.
Ya, di mana Badan POM bisa mengawal dari awal, dari mulai pemasukan bahan baku di awal.
Keuangan baik di Waskita Karya maupun di Wika, kemudian mereka mengalami situasi di mana jumlah debt-nya itu sudah menjadi terlalu besar ya.
Kepada penerima manfaat sebesar 21,3 juta penerima manfaat.
Namun, sistem pertanian di Desa Goblek sedikit berbeda dengan daerah lainnya.
1 kilo ikan yang sudah dibersihkan dipisahkan daging dengan durinya.
Jadi memang diatur sesuai misalnya.
Atau karena mungkin di sini dari suhu airnya atau banyak makanan khusus untuk hiu paus?
Saya sudah merhatiin dari tanggal 15 Juli sampai sekarang 17 Agustus.
Kenapa nggak bikin gornya tuh di kampung halaman misalnya di Purwokerto? Kenapa milihnya di sini ya?
Nah, yang bahaya karena sebenarnya kemampuan finansial untuk membayarnya.

Tetapi yang sudah sampai rawat inap.
Dan harganya waktu itu kurang lebih 300.000 yang buat gue tuh mahal lah.
Itu adalah gambaran yang setan ingin kita mengerti.
Namun saya lihat kalau di jalan tol, waktu tempuhnya sebelum ada jalan tol itu ya.
Jadi dalam aturan tata kota sudah ada aturan ya, Mas Albert ya.
Kalau gue sebenarnya wira swasta.
Oke, baiklah Mas Asrari, tentunya ini menarik sekali kalau kita berbicara soal perbincangan netizen ada apa saja.
Akhirnya ada nih yang mengangkat sineas, mengangkat mengenai kehidupan warga-warga Banten.
Untuk mencapai tujuan lo yang lain lah.
Kemudian masih bersama saya ya para pendengar semuanya.
Jangan lupa beri taburan bawang sebelum disajikan.
Seperti barang-barang bekas pakai sehingga kembali dapat dimanfaatkan. Si liburan tuh ngapain aja sih gitu kan ya. Kadang-kadang kita bingung gitu kan.
Jadi persiapannya dari TC sana, habis itu langsung masuk ke tim.
Jadi dia di klub mana dia pindah, Sultan ikut.
Ke depan ini MOU sekarang sama 4 tahun.
Tapi tentunya kuncinya adalah law enforcement ya.
Yang mana sudah banyak sekali muncul.
Ada, terus ada beberapa tawaran juga. Jadi selama saya pensiun 3 tahun itu ada tawaran. Cuma.
Selain terkenal akan hasil laut, Batam juga terkenal kaya akan kuliner olahan mie.
Merupakan salah satu pembatik tulis tradisional.
Dan pengaplikasian ayat-ayat Al-Quran yang mengandung pesan perdamaian.
Penduduknya kan juga harus minggir. Nah, kalau penduduknya harus minggir, jadi bagaimana mereka akan menikmati pertumbuhan ekonomi di sekitar kawasan itu. Jadi saya kira agak
Lagi-lagi selain korban, tentunya yang menjadi korban di sini adalah anak-anak jika memang sudah memiliki anak.
And that makes it even harder to try.
Sampai hampir mendekati minimum.
Kalau Anda care terhadap masalah kemanusiaan.
Jauhi rak panjang yang berisi benda-benda yang bisa jatuh.
Jadi kalau umpama ini kita lebih tenang di sini.
Jadi ya kita harus menahan diri lah.
Untuk sehari-hari seperti kita mungkin dalam studio aja nggak terpapar keluar.
Nah Mas, tadi sempat nunggu 1 jam lamanya.
Untuk mendorong segala sesuatu yang salah.

Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.
Mendapatkan kekuatan baru dengan kembalinya.
Seorang anak SMA yang punya cita cita berprestasi untuk masuk juga ke perguruan tinggi.
Iya, karena dulu sebenarnya dulu alhamdulillahnya Sultan kan nemnya bisa lah masuk SMA gitu.
Itu Jasa Marga mengeksplorasi secara detail untuk ruas ini.
Jadi ekosistem baik di daratan maupun di lautan.
Di mana sebagian besar warga belum memiliki akses ke pipa PAM Jaya atau perusahaan air minum Jaya.
Kenapa? Karena ternyata TikTok itu dianggap sebagai salah satu platform yang dia lebih mudah dalam artian untuk bisa mendekati terutama para pemilih muda.
Kemudian kapasitas jalan itu.
Mereka berjalan di situ tanpa alas kaki.
Dengan penghasilan 49 ribu per tahun.
Ya. Ampun. Ini cepet lebih nih, yakin, yakin banget, yakin banget cepet lebih.
Yeay, ya betul sekali, karena kita sekarang udah di Taman Mini Indonesia Indah dan tadi udah sewa.
Tadinya sempet kayak bahasa Indonesia lah, nggak jelas, kayak alay-alay gitu.
Tak hanya bisa melihat keindahan Kampung Praijing.
Terus kayak kadang kalau dulu kultur Indonesia kan orang-orang kayak yang.
Yang dia akan memimpin negara Indonesia.
Hal ini terlihat dari adanya tulisan Cina.
Jika hendak membeli kasur, sebaiknya disesuaikan dengan berat badan dan pilih kualitas bahan terbaik supaya awet.
Mbah Sum mendapat penghargaan sebagai penjaga tradisi.
Itu kan kayak gue aja tuh hari H siangnya gue baru dapet.
Kepolisian maupun warga terkait dengan aktivitas mereka.
Dan pola cuaca musim panas yang sangat kontras.
Kenaikan UMP 2024 berkisar 1,2% hingga 8.
Kenaikan harga telur kali ini disebabkan oleh adanya permintaan telur dalam jumlah besar.
Proses membuat cakwenya pun bisa dilihat langsung oleh pembeli.
Yang dulu kita cari keadilan ini sudah diadilkan dan kemudian inilah putusannya gitu.
Seperti bayam, brokoli, kacang hijau dan merah, alpukat, jagung, serta beraneka macam beri.
Usai merayakan Idul Fitri, masyarakat kembali beraktivitas bekerja untuk mendapatkan penghasilan.
Siap. Apa kabar nih, Mas? Semoga sepak bola kita.
Selanjutnya kita akan memasukkan adonan coklat tadi ini, coklat ini ke dalam piping bag.
Ya, Popda pasti main, Popda, Popwil.
Dan harapannya sih dua-duanya mau berproses.
Satu sama dua ya.
Termasuk lalu lintas pelayaran, ekstraksi sumber daya alam.
Untuk soto pisah Rp20.000.
Artinya hak-hak petani, masyarakat adat.
Pemerintah bisa menetapkan kira-kira apa yang perlu akan dikonsumsi oleh pelajar.
Tapi apa yang sebenarnya ingin disampaikan sih besok?
Dan menjelaskan apa yang harus dilakukan apabila mereka merasa tidak pasti.

Dan suasana di sini memang masih diselimuti cuaca dingin.

Jadi kunci dalam wushu itu apa sih?
Menjaga diri dan menjaga sepak bola.
Dan dalam pikiran kita, kita dapat melihat diri kita sendiri cerdas, setia, dan jujur.
Di mana lebih dari 90 ekor ikan paus pilot mati terdampar di pantai Cairns di.
Tetangga Anda dapat membantu kendala yang terjadi di rumah saat Anda mudik.
Semua jenis evakuasi yang dilakukan Gulkarmat.
Program KTP Sakti ini adalah sebuah program untuk meneruskan berbagai program kartu-kartunya Pak Jokowi yang sangat luar biasa.
Sebelum kita menutup pembahasan kali ini.
Itu saya kira, Mas. Jadi perlu reorientasi kebijakan atau ekonomi politik di Indonesia untuk membalikkan itu semua.
Pentahelix ini kita buat sedemikian rupa sehingga bisa memainkan peranan di bidangnya masing-masing untuk mengembangkan layanan-layanan yang sophisticated di seluruh Indonesia.
Karena beasiswa itu lu jadi nggak bisa main DBL apa gimana?
Kementerian di Badan Pangan Nasional.
Qatar sendiri adalah negara yang sangat menjunjung norma hukum dan adat ya.
Ini kan kalau kita denger kan, gue kan pasti teman-teman yang lain udah denger lah soal Rocky yang ngomongin lu tentang maksudnya.
Tapi di dalam standar yang ada, standar pembuatan obat itu.
Kalau misalnya kita bicaranya gula kan udah mau.
Yang di pertama kali diucapin selamat ya Ted.
Nah, hybrid memungkinkan untuk mahasiswa bisa kuliah baik di rumah maupun di kampus.
Selain diperhalus, cobek juga akan dicat di bagian tepi untuk mempercantik tampilan cobek.
Karena lo nggak mungkin kan baru mulai lo langsung minta sponsor gitu sama perusahaan gede.
Jangan serahkan uang itu ke robot atau AI.
Salah satu kuliner lawas di Bandung ini berdiri sejak tahun 19.
Sehingga itu yang mendorong untuk inisiatif melakukan usaha ikan asap ini.
Belakangan ini di Amerika, di Peru, di Brazil, di Filipina.
Saat itu, ia ditugaskan untuk meredakan ketegangan antara Israel dan Lebanon.
Tetapi di dalamnya ada dinamika yang justru tidak begitu produktif dan oleh karena itu tentu kita harapkan kepemimpinan baru nanti.
Satu doang. Dan di sana tuh ada sekolah menembak, Om. Ya bayar sih, tetap bayar.
Dan pemerintah, orang seperti saya ini.
Jika alokasi dana disesuaikan dengan kerangka anggaran dan program prioritas Presiden Joko Widodo.
Dalam laporan terbarunya, Dewan Iklim menyebutkan sebagai bencana perubahan iklim.
Dan juga ke kami, moderator.
Yesus.
pengeluaran kita akan ngikutin juga.
Jadi gue hamil lahiran hamil lahiran gitu.
Walaupun pengiriman barang menjelang Lebaran didominasi kendaraan roda dua.
Karena kalau kami lihat data di tengah bulan kemarin, bulan Juli,
Piala Dunia yang juga menjadi perhatian dunia gitu.
Jadi itu sebetulnya Mbak Maggie ya.
Temen gue di SPH. We train with, you know Rico Hantono ya?
Saya agak ini menggelitik nih DPR ini ke mana nih?
Debat ini kan diharapkan bisa merebut suara swing voters ataupun undecided voters.
Dan hanya dijual kepada rakyat yang memperoleh kartu gitu ya.
Tapi gimana kemudian apa perubahan yang terjadi dalam pemerintahan?
Salah satu kendala penanganan gangguan ginjal pada anak adalah hemodialisa atau cuci darah.
Tradisi apen bayaran ini dilakukan oleh suku Barmane.
Karena nanti targetnya memang herd immunity-nya targetnya adalah di bulan November.
Stem cell itu tidak di cover sama sekali.
Yang kedua, di tahun 2023 juga kita tahu ada sekitar 70.000 jamaah haji lansia.
Motivasi para pelaku melakukan peretasan tak lain adalah
Petugas on call, jangan sampai.
Yang kekal.
Maka sekali lagi, anggaran pendidikan untuk pencegahan.
Positifnya nggih, kita bisa jemur, terus gampang kering juga, ya gampang kering.
Jadi misalnya pasien stroke atau gangguan keseimbangan kayak gitu ya.
untuk contohnya kita harus memilih makanan yang tepat dengan gizi dan nutrisi yang diperlukan oleh tubuh
Jangan membunuh.
Pertama kali lihat dia di Aspac, waktu itu aku masih SMA kan.
Dan kemudian selalu juga, kok rasanya cepat ya?
Jadi dia kayak udah ngalamin dua kali.
Perhatikanlah orang-orang sekitar Anda, bagaimana kebutuhan mereka.
Kali ini sebuah kedai kopi di Desa Cisayong, Tasikmalaya memiliki menu unik racikan kopi.
Ini ada hampir 2.000 hektar dibentuk menjadi hutan, pemerintah nggak perlu nanam.
Udah gitu nih sepatunya nih, gue beli dikasih saudara gue nih dari luar segala macem lah.
Yang kedua, membangun taman-taman, membangun jalur sepeda.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Atau emang daerah tujuannya Lampung atau apa deh?
Ya sikut-sikutan sih udah pasti ya.
Sementara yang gagahan diperuntukkan untuk tokoh-tokoh seperti Rahwono atau Indrajit.
Diangkat, didinginkan, nanti diiris-iris sama saya.
Atau yang biasa disebut juga Another Step Towards Meaning.
Bubur lemu dan soto bambu mempunyai kombinasi cita rasa yang pas dan tidak hanya nikmati lidah.
Gia berhasil menjual tutup pentil ban produksi hingga 50 pasang melalui reseller bengkel sepeda, marketplace, juga media sosial.
Besarlah artinya menabur di pinggir air.
Seri yang sudah dimilikinya seperti seri hadiah pernikahan, ulang tahun, dan hari kasih sayang.
Kini para korban menunggu cemas apakah uang mereka bisa kembali.
Aset-aset senilai. Nah, itu harus hati-hati sekali.
Sehingga perusahaan-perusahaan sekarang telah sedang melakukan penjajakan ya, melakukan studi untuk mencari format yang paling tepat untuk bisa berinvestasi di hilirisasi batubara.
Sikap pesawat, kecepatan naik, kecepatan turun, arah, dan lain-lain.
Pengatur tenaga mesin terus mundur.
Nah, kalau di gua itu. Iya, iya, iya, iya.
Menunjukkan surat keterangan kesehatan negatif PCR bebas COVID.
Tahun 2022 sudah 28%.
Biasanya kan masjid-masjid yang ada itu ada kubahnya begitu.
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.
Persoalannya di mana, Ketua? Kalau dia nggak punya EKTP?
Jadi namanya hobi kan mungkin untuk supaya nggak wah.
Soalnya gue percaya event atau apa pun yang lo kerjain ya kayak kalian lah.
Hakim di persidangan pun beberapa kali dibuat jengkel dengan tingkah dan jawaban Mario.
Tapi pada habis debat itu kan kemudian netizen membuat TikToknya.
Ketiga. Dan tahun ketiga.
Saya setengah orang Indonesia.
Untuk material sampah ini memang sedikit banyaknya sudah ditangani.
Ia adalah pembunuh manusia sejak semula dan tidak hidup dalam kebenaran.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Aldi dan Mbak Sarah.
Itu momen yang kayaknya nggak akan terlupakan karena bukan buat aku pribadi.
Syaratnya bisa ngerjain nih olahraga di waktu yang sempit ini, pas takjil jangan kalap, Mbak May.
Dan yang menariknya adalah dalam sidang MK tersebut ahli dari BNN malah mencantumkan atau merujuk pada penelitian tahun 2007.
Tetapi percayalah bahwa pemerintah, Pak Presiden,
Didapat dari petani. Hal itu membuat harga komoditi fluktuatif dan terkadang menimbulkan kerugian.
Namun tentu sensasi minum kopi berbeda-beda setiap orang.
Itu yang perlu kita, karena komisi pengawas ini akan menjadi titik penting terhadap penegakan hukum.
udah selesai ya berarti programnya
Terus kita juga pengen ngajakin ke pengunjung kalau patah hati itu fase yang sementara loh dalam hidup.
Makin tinggi dia mengurangi emisi.
Banyak juga bedanya ini ya. Satu.
Kesempatan pertama untuk segmen ini akan kita berikan langsung Capres nomor urut 2.
Tahun depan, rencana ke depannya seperti apa?
Karena film sendiri memang dibuat untuk
Menjadi alasan penikmat kuliner Jepang datang ke sini.
Dan saat ini juga kita melakukan upaya-upaya juga untuk segera membebaskan jalur.
Nyamuk kok ini ada nyamuk lagi.
Tapi masih junior Chan waktu itu Chan.
Ini membuktikan bahwa Masjid Cipaganti ini gaya arsitekturnya dipengaruhi oleh berbagai macam gaya arsitektur.
Pada setiap penampilan, Barongsai Asoka memang membawa cerita.
Lebih dari separuh harga sewa berada dalam jangkauan rumah tangga dengan pendapatan rata-rata.
Minimal trotoar itu antara 1,5 bahkan minimal paling nggak 2 meter.
Dan ketiga sapi ini dilahirkan di wilayah Ningxia, Tiongkok menjelang tahun baru.
Dan sekarang saatnya kita coba jenis transportasi tradisional kedua di Kamboja.
Tahun 2000 itu kita baru awal-awalnya tuh dikasih hibah gitu ya sama Jepang.
Kalau daging ayam.
Lagi. Terus hasilnya gimana setelah direlaksasi tadi?
Kemudian ketua komite wasit melaporkan.
Nah, sepanjang ada kenaikan drastis terhadap US dollar,
Walaupun nggak nerusin profesional gitu kan.
Karena kita tahu bahwa sebenarnya resiko kesakitan dan kematian pada lansia itu jauh lebih tinggi dibandingkan resiko kesakitan dan kematian pada anak usia kurang dari 17 tahun.
Tim-tim yang nggak bikin super team.
Nasi putih bagi masyarakat Indonesia menjadi santapan wajib.
Apakah ini juga sudah diprediksi oleh Greenpeace?
Jangan sampai lupa memberi makan ikan bawal ya.
Maka pertimbangan buat mereka yang memilih gaya hidup ini adalah.
Persen berusia di atas 55 tahun, 14% berusia 19 hingga 24 tahun.
Kan gue rasa sih udah syaraf kejepit langsung.
Yaitu dengan berbagai inovasi-inovasi.
Nah, lu kalau ngeliat banyak pemain muda nih.
Lagi pula, tidak ada salahnya jika kita memberikan informasi yang inspiratif dan juga edukatif kepada orang banyak.
Ketika pemerintah Sudan menaikkan harga roti 3 kali lipat, tahun berikut.

Sari berita penting hari ini, Samantha Mostyn, AO, diumumkan sebagai Gubernur Jenderal Australia berikutnya.
Lebih banyak juga di sini bukan.
Fakta bahwa Tuhan baru
Nggak bisa dijawab spontan ini. Soalnya kalau dijawab nanti masalah lagi.
Tidak mendapatkan justifikasi dari kebijakan ini.
Diri tinggi menjulang di balik tembok perumahan warga ini.
Nah, kalau grab viewersnya udah bisa, masarin karya kalian di digital udah bisa.
Banyak dari patung berhala ini sudah hancur.
Kami masih kekurangan sejumlah 8 bilik.
Sebenarnya Pras itu udah kelihatan dari kecil ada bakatnya.
Harus siap untuk jaga kebugaran.
Direktur Bina Haji Ditjen PHU Kemenag RI Arsad Hidayat menjelaskan.
Dan gue masuk tim basket itu.
Lensa fix doang gitulah.
Selain itu ada kriteria wajib apalagi yang harus ada di trotoar?
Ada sekitar 4 tempat pengisian listrik, ada di PLN Kota, ini di PLN Wilayah 3, di Tol Kanci kilometer 2.
Ia mengakui kurang teliti mengecek kelegalitasan dan kelogisan profitnya.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya.
Dan juga mungkin nanti himbauan ini yang sudah kita edarkan di wartawan.
Dituan rumahi oleh Mas AHY, kami sampaikan terima kasih.
Salah satu tujuan yang dikatakan oleh pemerintah kenapa membuat transportasi publik terus menganggarkan miliaran rupiah.
Sebenarnya ya pasti kan kayak gitu kan nggak langsung tiba-tiba bisa saya step up gitu kan.
Begitu sehingga kemudian menyebabkan adanya ketimpangan dari sisi struktur capital dan hutang yang ada ya.
Karena yang dites juga berbeda. Kalau swab.
Dan ini memang kami ambil dari survei dan juga historical data ini selalu tiap tahunnya nggak meleset.
Pembacaan putusan soal sengketa pemilihan presiden 2024 memenuhi lini masa media sosial Senin kemarin.
Selama di berkarir di profesional gitu kan.
Kak Teki kayaknya kemarin di Bandung.
beban yang tidak harusnya ditanggung oleh negara harus ditanggung oleh negara
Baik, kita akan melihat lagi grafik yang lainnya.
Boleh aku cobain nggak? Apa saja sih?
Seperti kisah cinta Lingga dan Citra.
Apa lembaga penyiaran, apalagi konten kreator.
Sehingga saya minta juga seluruh anggota tim pengendali inflasi, baik pusat maupun daerah juga.
Katakan mungkin angka mudahnya saja.
Ya pasti lu akan menontonnya LeBron James. Pasti.
Habis itu gue ikut di sana.
Di mana tentu saja mungkin ada daerah yang masih kurang lengkap lah ini.
Bisa berpengaruh untuk membentuk PDB kita yang lebih positif?
Setelah Mbah Joyo kemudian diteruskan oleh Mbah Bilowo.
Awalnya itu kan sebelumnya ini aku resign dari kantor yang sebelumnya.
Penasihat obesitas kolektif Dr. Terry Lynn South mengatakan.
Di sisi selatan ada Masjid Parok Negoro Dongkelan yang dibangun pada 17.
Yang dikonsumsi oleh para anak-anak.
Nah, hal-hal seperti ini juga menjadi salah satu yang pasti diperhitungkan juga.
Menteri Komunikasi Michelle Rowland mengatakan perubahan perlu dilakukan.
Terus waktu itu yang nonton berapa, Rep ya? Ada beberapa ribu nggak sih kalau nggak salah?
Seorang pengunjung mengaku sudah beberapa kali menikmati menu steak khas Nusantara ini.
Tahun 2023 nanti agak menurun.
Ponpes Al Zaytun melafalkan, menyanyikan.
Saus mentainya kerasa banget.
Oh, ku kan pergi.
Tapi selama veto power ini masih ada di.
Nanti bulan Juni mulai dibuka semuanya restriksi.
Dan banyak juga masjid-masjid di mana friendly terhadap rekan-rekan kita yang muslim.
Jadi bisa disimpulkan nih buat anak-anak muda yang baru mulai melek investasi dan mau THR-nya awet, ini. Nah.
Dengan dibantu dengan teknologi virtual reality atau VR ini sendiri.
Memang itu kan menggambarkan peninggalan masa Hindu Buddha pada abad ke.
Siapa yang siap dia bakal main gitu.
Dan seperti biasa, izinkan Alkitab memberi kita jawaban.
Banyak sekali pengeluaran-pengeluaran untuk tim nasional.
Atau kalau kita bicara mengenai bagaimana kebijakan ini terkait dengan one of regulation.
Sudah hadir bersama saya hari ini ada Bung Hendra Sinadia.
After corona lah udah bisa lah bisa.
Udah lama ya, biasa kan di sekolah. Oh gitu.
Jadi itu akan nyambung nanti ke
Sempat terjadi mungkin viral di media massa termasuk juga viral di kalangan warganet.
Banyak, ada Mas Rama dulu, terus ada Kak Mario Brungan.
Sedikit rempahnya gitu ya.
Dan pada 19 Juli 2023, kereta api Kuala Stabas relasi Tanjung Karang, Lampung Baturaja, Sumatera Selatan menabrak truk bermuatan tebu di kawasan Belambangan Pagar, Kalibalangan, Kabupaten Lampung Utara.
Benderanya bendera kayak Naomi Osaka, dia
Akan tetapi sampai sekarang rencana itu belum terrealisasi.
Itu mutiara sebesar pintu itu.
Tidak heran pengunjung mengaku terkesan dengan kebersihan di toilet ini.
Misalnya kepada milenial atau pemilih muda.
Kalau penukarannya sih dari paketannya kan 20.000, 10.000, 5.000, sama 2.000.
Itu menurut pandangan fans aja sebenarnya.
Nah, melihat situasi ini.
Ini kalau misalnya ini, kalau ngeliat postingan terakhir kayaknya bakal ada yang baru juga nih kayaknya sama Densu, sama Kelly, sama Rico Haleluya nih.
Ya maksudnya ya mungkin dari segi postur nih misalnya.
Setiap pilihan pasti mempunyai kelebihan dan kekurangannya masing-masing.
Gue gak tau ya kalau ngeliat Paul George sama.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menjelaskan.
Akhirnya oleh Satgas Mafia Bola dan Bareskrim gitu kan.
Atau misalkan atau itu cuma karena lu ngikut bos dan coach aja?
Jadi kita harus lihat juga bagaimana negara lain.
Akan dikenakan denda penderekan dan retribusi sebesar Rp500.000 per hari per kendaraan.
Tiba-tiba ketika Persija cetak gol.
Nah, diviralkanlah oleh Bjorka.
Bagaimana antar tetangga saling peduli.
Yang ngurusin ininya lah, seksi itunya lah.
Wadah perebusan dibagi menjadi tiga.
Betapa ku rindu tinggal.
Hal senada juga disampaikan dokter spesialis obstetri dan ginekologi Boy Abidin.
Kalau Indonesia draw, maka peluangnya menjadi membesar.
Posisi 1 2 tuh selalu kayak yang.
Tenaga kesehatan kita. Menjadi mistrust ya.
Semoga bisa dimengerti itu jam 10.
Dan tidak bisa dipakai tiga lajur karena banyak rest area di situ.
Juga masih memerlukan kontra.
Penduduk Denmark tidak besar, Mbak Dea, sekitar 5 juta.
Berarti ini main musik juga bisa bisa dikit dong?
Anak-anak masih akrab dengan permainan tradisional.
Karena di tari itu kita juga bergerak, kita juga mengekspresikan mimik wajah.
Taman seluas 7 hektar yang diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Yang penting sesuai dengan aturan dan juga kapasitas dari si kendaraan yang dimiliki.
Kalau Koroni tuh kayaknya emang diem diem juga.
Dan ini saya sering banget.
Dan semangat semua PKB terutama dan NU.
Karena gravitasinya yang sangat kuat membuat dia gerakannya itu berbeda memang.
Yang ketiga, ini ribet bagi konten kreator.
Kita terus mencoba untuk bicara dengan semua pihak agar ada bantuan bahan bakar untuk rumah sakit.
Kalau seandainya kita kumpul ada itu.
Klub ini setiap hari berkumpul dan bermain di Taman Ahmad Yani Medan.
Ya kan pasti kalau di sekolah lain ya nggak tahu lah ya gimana dihukumnya.
Yang oleh para peneliti memang diyakini, tadinya diduga dan sekarang sudah diyakini isoflavon itu mempengaruhi kadar estrogen atau hormon yang ada dalam tubuh wanita ya.
Katanya sebagai penyebar agama Islam di sini.
Bagaimana penerapan HET ini efektif atau tidak?
Apa namanya, kasih hukuman sesuai dengan.
Di negara-negara yang memperbolehkan ganja legal untuk kepentingan kesehatan itu THC-nya rendah.
Kabupaten Bandung Barat, Kota Bandung, Kabupaten Bandung.
Kalau lihat-lihat lagi, ingat-ingat November lalu pertemuan terakhir Indonesia sama Irak di laga kualifikasi Piala Dunia 2026 kan.
Nah, melihat berbagai kecanggihan teknologi yang ada,
Ya, kita nanti ada sistem yang dibangun.
Itu adalah salah satu dokumen yang bisa meminimalisir dampak di tingkat lokal.
Gara-gara futsal peminatnya yang cewek sedikit.
Kayak basket itu justru malah yang paling belakangan sih.
Kental. Tidak hanya tepung, kacang hijau juga setelah matang akan diberi.
Karena di sini memang iya, karena yang seperti tadi yang agama, kalau agama ya udah jalani aja.
Kebanyakan warung dan kios di Pasar Cihapit buka mulai pukul 6 pagi. Tim Liputan CNN Indonesia.
Setelah pola terbentuk, kemudian dioleskan lem mengikuti bentuk pola. Dan terakhir, taburkan glitter di atas lem.
Yang berkelanjutan ini akan menuntun Anda pada penemuan nubuatan terbesar dalam Alkitab. Dalam pembahasan kita sebelumnya, sebuah jalan bagian yang pertama.
Yang dia paling pengen untuk jaga dia di NBA.
Nah, itu emisinya tuh sangat sangat kecil.
Seorang tukang ojek pemohon SIM C yang mengaku sempat gagal dalam dua kali ujian praktek SIM C lama.
Kalau Prof Mahfud seperti tadi sudah digambarkan oleh Pangeran.
Matahari merangkak naik dan suasana ponpes mulai sepi.
Akibatnya debit air di Bendungan Katulampa Bogor.
Dan tadi juga Erick Thohir mengatakan bahwa akan menangkis calo dengan sistem satu KTP hanya dua tiket saja.
1 sampai 10 skornya mungkin masih 6 ya.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Itu kan bawa mic pakai sendiri aja, Mas.
Oke, kita kembali kepada kaitan antara komponen kedelai dan kanker payudara ini.
Konser dalam skala besar akan bisa dihelat.
Tapi ternyata faktanya seperti itu ya.
Jadi gue diajak ke sana, ya nggak tahu sih, dia cuma iseng aja ngajak gitu. Dia bilang, ya lu harus coba main di Perbasi, nggak cuma di akademi doang latihan gitu.
Apakah ya untuk mencari makanan atau sesuai dengan arus laut atau di mana mereka reproduksi, mungkin ada tempat tempat favoritnya gitu.
Jadi yang tadi pagi kita lihat itu ukurannya dari sekitar 4 meter sampai hampir 8 meter.
Chan, berarti harus saling ini dong, saling.
Dan mendekat ke speaker ruang sidang.
Baik melalui telepon, saya ketemu juga di New York kemarin.
Misal ketika naik ke ketinggian tertentu.
Dan sang ibu harus menjalani operasi akibat mengalami ruptur rahim.
Jadi intoleransi laktosa, di mana dia kalau mengkonsumsi susu, perutnya itu akan sakit.
Oleh Mas Richard di awal mengenai tiket pertandingan timnas yang naik.
Cuman ibaratnya masih mau diusahakan lah gitu.
Maka akan dipisahkan di kandang khusus.
Dan untuk dilakukan upaya kembalinya lagi kan.
Dan kami mohon jika ada singkatan atau terminologi asing harus dijelaskan terlebih dahulu.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Jadi kalau di jalan tol itu biasanya 60 sampai dengan maksimal 100 km per jam.
Beton jangan sampai terlalu encer dan juga jangan terlalu kental.
Untuk ke depannya ya bisa lebih baik lagi, tinjau lagi lah untuk tas jemaah.
Dan yang bagus-bagus biasanya kan ditiru gitu kan.
They're outside waiting for their parcels. They're not.
Kita sendiri, misalnya saya, Eka, dan Arab demen banget sama namanya gaming.
Nah, hanya saja mengapa ini disebut ataupun di dalam pengadilan akhirnya diputuskan ini sebagai suatu kejadian ikutan pasca imunisasi.
Apakah kemudian sudah ada peringatan-peringatan tertentu yang dikeluarkan oleh otoritas setempat?
Yang dilakukan berbagai pihak di wilayah.
Baru tersebar di 12 polda dengan jumlah kamera mencapai 244 unit.
Toilet umum yang diperuntukkan bagi pengunjung SPBU yang mengisi bahan bakar ini memiliki interior yang berbeda dari toilet SPBU biasa.
Kalau gue di PSBB ini, buat gue itu kehidupan yang normal.
Dan perbedaannya ada yang puasa, ada yang tidak gitu. Dan mencari takjilnya pun susah.
Melanjutkan pendidikan tinggi tapi harus terhalang karena budaya pernikahan dini.
Khususnya tahun ini dan juga tahun depan, Ibu.
Sehingga harus dipandang sebagai perbuatan berlanjut.
Nah, itu hanya satu aja dari sekian banyak program yang akan diluncurkan juga yang sudah pernah disampaikan adalah internet yang super cepat, gratis, dan merata di semua institusi pendidikan di Indonesia.
Abis lu jadi alumni 19, gimana sekarang dia? Bagus gak?
Jadi sekarang malah investasi untuk ke energi lebih bersih itu malah didominasi oleh perusahaan-perusahaan berbasis batu bara.
Tapi kalau dari pelaku KDRT sendiri,
Masuk aja gitu ke diri aku, jadi banyak orang juga omongan katanya.
Ini sekarang episode 101 berarti, Bu ya? 101.
Tapi kalau dilihat jauhnya mereka masih bisa ramai kok sebenarnya gitu.
Bagaimana tadi seperti yang sempat disebutkan dalam berbagai informasi.
Tersorot aja jadinya lebih wah gitu.
Ya, Pak Jokowi selaku presiden ya, lalu pemerintah secara umum gitu ya, dengar hati suara nurani rakyat.
Jadi kalau dipertanyakan bagaimana akurasinya, sensitivity-nya.
Yang masih masyarakat yang belum sadar akan sampahnya.
Gak banyak yang tahu. Orang taunya, oh Frozen, mungkin film gini berapa M kali ya.
Tidak kita pastikan tanpa penugasan.
Nah, itu yang masih susah lah kalau buat rookie combine sekarang ya.
Jadi ini masa 212 ini ke mana gitu. Ada yang sempat ngomong.
Harus ditiupkan gitu kan. Justru harus dipertemukan.
Sehingga memang Pak Mahfud lebih tepat waktu.
Baru deh masukkan 4 ons tepung sagu, lalu aduk kembali.
Jadi kayak kita waktu di grup aja itu sebenarnya tertolong sama Katon ya waktu itu ya.
Dan katanya itu persis namanya hak ihwal kegentingan memaksa.
Mbak, terakhir kita mau bicara juga.
Saya kombinasikan ditambah kopi, lalu dimarinasi dagingnya.
Sekarang saya rasa sudah cukup panas.
Lihat Stadion Iwayan Dipta belum memenuhi syarat.
Hasilnya pun harus dialokasikan setengahnya.
Jadi hal hal semacam ini yang mendominasi terkait dengan mengapa baru sekarang ya.
Eventnya juga kan multi event ini kan besar juga ASEAN.
Kalau rally kan lo di hutan ya, cewek-cewek gitu kan.
Karena jelas berdasarkan kepada landasan hukum.
Inilah dinamika pada masa pemilu.
Namun porsi ini bisa ditambah jika ingin mempercepat proses pembesaran.
Mhm. Ya nggak kenceng juga kan, heeh. Tapi nggak kenceng.
Seperti cold room, ya, cold storage, ya, untuk kita siapkan cadangan ini dalam bentuk frozen.
Menemukan sewa yang terjangkau hampir mustahil.
Kira-kira akan apa yang akan coba peluru yang akan disampaikan nanti di hakim.
Puluhan anak-anak dari Akademi Arema Minggu sore berkumpul di lapangan mini soccer di kawasan Singosari, Kabupaten Malang.
Sekitar 75 sampai ya maksimum 80 kilogram per kapita per tahun.
Jadi mungkin itu bisa muat 300 lah per jamnya. Jadi mereka bisa kencing dulu atau sholat dulu.
Hasil penelitian sementara menemukan dari total panjang sesar Baribis.
Air ledeng atau air pump menjadi salah satu sumber air yang sering digunakan masyarakat.
Harus layak dan ramah juga. Kalau dari desain tata kota, sebenarnya seperti apa, Mas Yudi?
Mengingat tadi tidak semua tempat merupakan sentra produksi cabai.
Terus sedangkan Jabar pelatihnya juga bagus kan.
Kita kurang 140 ribu dokter.
Baik, upaya pemadaman sangat sulit dilakukan.
Maksudnya apa yang ngebuat sampai se-interest itu kok pindah dari human interest tiba-tiba moto basket?
Terus kalau misalnya itu kan bahayanya tadi sempat disinggung.
Ya kan? Memang Pak Prabowo dari mulai jadi Menhan.
Ini buat yang belum tahu nih sebenarnya.
Tapi lu punya ini, ada kepikiran mungkin kayak sekolah di luar Amerika atau Eropa?
Agak tebal, itu kan beda diperiksanya.
Apa gue liat DBL tuh kayak gimana ya?
Pasti untuk hadiah, untuk souvenir seperti itu.
Itu kenapa dari pledoi mereka.
Data dari KNKT, sejumlah kecelakaan imbas dari gagal rem.
Mulai dari absensi hingga proses pembelajarannya.
Sebagai pelengkap, pengunjung bisa memesan lohan kuo, minuman herbal khas negeri tirai bambu.
Mengeluarkan anggaran APBD murni dari Pemkot Depok sebesar 45 miliar.
Karena setiap melatih itu cara menerangkannya jelas.
Jadi nomor satu kan penduduk dulu nih, penduduk Denmark dulu yang di nomor satu kan.
Mahkamah Konstitusi akan kembali mengundang KPU sebagai pihak terkait.
Iya, karena gue masa pengen gue main-mainnya tuh.
Kita disediain beasiswa sama mes, terus fokus di basket.
Jadi ini yang kita ingin luruskan bahwa yang akan dibatasi melalui revisi Permendag 50 2020 adalah produk impor yang dikirim langsung dari luar negeri oleh pedagang luar negeri melalui marketplace cross border.
Dia memang bagus, lebih bagus dibanding yang lainnya.
Berarti SMP itu gimana, Kak? Iya. SMP.
Tapi harus ada dengan orang yang paham menggunakan.
In Salfit, in Jenin, in Nablus.
Dia salah satu personil, dia rookie terbaik sehingga main di kita. Jadi memang saat itu All Star harus menyumbang satu rookie. Dia tuh kepilih.
Mesra untuk melupakan masa lalu.
Sedangkan Gaga diajukan ke persidangan karena dianggap lalai mengendarai mobil dalam pengaruh alkohol atau minuman keras.
Baik, selanjutnya kita akan beralih ke pertanyaan kedua.
Sama Cibutet untuk partner saya.
Dalam sebulan, restoran yang berada di dalam sebuah gang ini mampu mengolah 30 hingga 45 kg sidat.
Dan fase patah hati yang terakhir adalah melepaskan semuanya dengan meluncur menggunakan perosotan.
Pemerintah Indonesia ini tengah melakukan kajian terhadap program pinjaman pendidikan atau student loan.
Bekerja sama dengan komunitas-komunitas.
Ya, tentunya kalau perjalanan panjang seperti ini kemacetan tidak bisa dihindari ya.
Ya, tadi sudah sangat terang dan jelas ya, bahwa pasal 22 ayat 3 itu mengatakan bahwa peserta pemilu.
Kalau ada dalam satu RT RW itu lebih dari 5 rumah yang positif dan reaktif,
Dia paham tentang musik, paham ya sudah aku masukkan, aku cari tempat yang memang dia bisa mengakomodir apa yang dia suka.
Terima kasih Mas Safir Senduk untuk perbincangan pagi hari ini. Selamat pagi, Mas.
30. Tapi kalau misalnya untuk yang di outdoor.
Transformasi yang kita lakukan dan sudah kita identifikasi sebagai bentuk elemen-elemen.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Hal ini bisa menimbulkan gejolak hubungan industrial yang akhirnya berdampak terhadap penyerapan tenaga kerja dan masa depan perekonomian Republik Indonesia.
Dan sekaligus masukan kepada pemerintah tanpa harus secara etis maupun secara politis.
Tentang perspektif media tentang resolusi konflik.
Atau mereka masih bimbang, punya sih preferensi pilihan tapi masih menunggu siapa yang paling menarik bagi mereka.
Kayak di pintu VIP pemain masuk situ.
Ini juga udah direbus terlebih dahulu tadi kalau Iya.
Ada nggak sih di sepanjang karirnya Mas Owi kegagalan yang benar-benar membekas gitu?
Emang kadang-kadang banyak juga yang fail atau dalam arti kayak waktu kita tes nih.
Artinya diberikan melalui pendataan yang baik.
Mendapatkan jalan terbaik mencapai energi baru terbarukan.
Sayang, pemerintah belum turun tangan ikut mengembangkan.
Apakah itu si miskin, apakah itu kelompok perempuan.
Gitu sih. Tapi ya. Ya.
Roti Maryam, gurih-gurih.
Ini sebetulnya yang saya dulu selalu mengatakan harusnya kita punya undang-undang perampasan aset.
Ya, Cak Imin itu kan NU dari lahir lah.
Alat musik yang Anda inginkan.
Cuman kita sing merasa terhambat saat ini sih masalah jalan.
Dan juga tradisi kami itu ngejot.
Strategi mitigasi jangka panjang itu telah berhasil mengurangi bahkan menghentikan laju amblesan tanah.
Si siapa si saya gitu gitu lah ya.
Oke, tapi kan Pak Mahfud bagian dari pemerintahannya Pak Jokowi nih.
Di antara yang lain ya, karena kan cenderung
Tambah satu hari cuti bersama di Selasa.
Heritage pertama kali adalah di kawasan Kembang Jepun ini.
Jadi dari segi olahraga ikut klub badminton, apa juga, renang juga, gambar juga.
Dan kali ini sudah ada tamu yang untuk dapetin waktunya susah banget nih, Van ya.
Karena tes wawasan kebangsaan ini adalah sejumlah nama yang memiliki integritas.
Ini tempatnya mungkin sedikit lebih aman.
Saya hanya ingin supaya mereka tidak terperdaya.
Atau mungkin emang udah lu langsung basket dari awalnya gitu?
Sempat bikin si Celtics-nya, si Edwards juga tuh salah satu rookie-nya juga.
Ya, kalau kita melihat materi pemainnya, ya justru menurut saya lebih kuat seharusnya dari Piala Asia kemarin Under 23.
Bagian betis bisa juga diracik menjadi hidangan yang lezat.
Dan Indonesia adalah termasuk salah satu co-sponsor.
Meskipun kalau kita bicara mengenai panen sudah mulai.
Tapi setelah game itu yang nangis paling kenceng siapa, Wid?
Itu tidak serta-merta Islam yang dibawa, nilai-nilai Islam itu kemudian menghancurkan budaya lain.
Dan tentunya upaya-upaya ini terus kita juga mohon dukungan dari masyarakat untuk melaporkan.
Cuma kan beliau nawarin saya dari SMA pas itu.
Fasilitas bermain anak pada momen mudik Lebaran ini memang sengaja disediakan PT KAI Daop 1 Jakarta.
Dari Obesity Collective menyoroti hubungan antara obesitas dan kerugian.
Segera saya meluncur ke warung nasi Krawu.
Dan daun nila untuk warna biru indigo.
Bukan untuk barang bukti di persidangan.
Orang tua menyadari pentingnya vaksinasi ini.
Sepertinya memang kontribusi secara ekonomi dari variable.
Ketimbang kita meningkatkan katakanlah intensitas pajak, perluasan base pajak. Karena
Pada 3 bulan pertama, yang dilakukan adalah latihan ringan untuk mengembalikan fungsi dan gerak lutut.
Oh, kalau yang udah berkeluarga.
Lah, tapi pertama kali dari sekian banyak petenis.
Said Iqbal mengklaim suara milik Partai Buruh hilang di sejumlah tempat pemungutan suara di daerah pemilihan seperti Kalimantan Barat, Jawa Barat, hingga Deli Serdang.
Ya, Tony sudah memasak gula merah ini siang hari sebelumnya.
Nggak perlu alergi, tidak perlu alergi dengan kalimat perubahan.
Nah, oleh karena itu tentu hal ini menjadi warning sebenarnya, meskipun statement Pak Luhut tadi menciptakan banyak sekali spekulasi.
Baik yang dilakukan oleh industri, pelaku usaha, produsen,
Dari etika penyelenggara itu DKPP yang menyelesaikan. Ketika ada persengketaan, perselisihan hasil pemilu itu di Mahkamah Konstitusi.
Musim baru berganti di bulan Desember.
Yang cenderung untuk menjadi oposisi gitu ya.
For this chronic condition called obesity.
Gitu. Jadi cukup banyak pemain di sini.
Ia mengaku mudik menggunakan sepeda selain hobi sengaja dilakukan guna merasakan sensasi yang berbeda.
Jadi akan lebih banyak mengkritisi kebijakan ekonomi pemerintahnya Pak Jokowi.
Nah, dari yang gula darah tinggi itu kita evaluasi lagi.
Kalau kayak gitu pernah dikasih tips atau bagaimana?
Jadi kita kan tahu budaya Indonesia sendiri itu kaya banget.
Tambahkan juga pakan alternatif berupa roti atau nasi kering untuk menambah bobot tubuh bebek petelur.
Nah, ini mungkin kita bisa satu persatu kira-kira akarnya.
Dan awan kegelapan menutupinya.
Kalau saya jadi presiden, saya memikirkan.
Karena kalau kita memelihara satwa liar tentunya harus ada izin ya dari kecamatan setempat.
Membaca sebagai kesenangan tanpa gangguan.
Jadi 10.900 ini harus sampai di konsumen.
Set menu 1 hingga 3 adalah makanan pembuka yang disebut set menu Sakizuke Hasun.
Iya, benar. Jadi kan perjanjian pas masuk Satya Wacana itu harus lulus S1.
Untuk menyelesaikan persoalan ini dengan baik dengan melibatkan kementerian lain.
Namun upah yang didapat tergolong kecil.
Akhirnya dibuktikan di game keduanya baru first half Jordan udah 36 poin.
Nama yang indah dan berkuasa.
Desa Bulukerto, Desa Sumber Berantas, dan Desa Bumiaji.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Piala Dunia U17 sebagai panggung politik.
Yang baru saja menjadi polemik begitu ya.
Undang-undang hukum pidana, kemudian.
Jadi saya kira buka saja supaya masyarakat terbuka.
Nah, padahal habis itu misalnya dia masih minum yang lain atau makan makanan yang lain ada gulanya.
Sepeda cukup kurang ya, karena memang faktanya jalur sepeda pun dipakai juga akhirnya untuk motor atau mobil gitu.
Sejak aku masuk partai sebelum partai Cibutet.
Tangan merah sampai nih.
Kemudian ini akan menjadi masukan bagi Kementerian Kesehatan untuk membuat surat edaran ya.
Lalu juga ada pelajaran kegiatan baris berbaris.
Di tempat yang teduh, pindah ke tempat yang teduh, kemudian posisikan kaki lebih tinggi daripada badan ya.
Sehingga kita kemudian tidak khawatir.
Situ ya. Memetik hasilnya lah ya. Iya.
Nah, di setiap wilayah itu memiliki potensi sumber daya pangan yang diolah menjadi gula ya.
Masyarakat diperkenankan untuk makan di tempat asalkan mematuhi protokol kesehatan.
Apalagi di Indonesia ini kita bonus demografinya kan lumayan masih sekarang bagus lah.
Waktunya 1 menit dimulai dari Bapak berbicara.
Selain berinteraksi dengan para pedagang, Ganjar juga turut menyicipi jamu di kafe jamu yang ada di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
Karena itu banyak orang yang bilang.
Selada, zucchini, serta kol ungu yang disajikan dengan.
Oke, silakan Mbak Tita dilanjutkan, nanti saya baru ke Komisi 3, Bang Nasir.
Tapi sebenarnya apa cedera ACL itu dan bagaimana penanganannya?
Jadi tidak hanya tergantung pada LPG saja.
Tapi kalau kita udah terbiasa gitu kan.
Nah, di Kepulauan Seribu kurang lebih 150 ton rumput laut dihasilkan selama setahun oleh para pembudidaya.
Menurut Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta, target pemerintah tidak sekedar membenahi trotoar.
Baik di Banten, Jawa Tengah, yang dapat mengganggu aktivitas masyarakat.
Hampir setiap hari, Pras diminta untuk mempertajam individual skill.
Yang melaksanakan sholat tarawih hanya 7 rakaat.
Pedagang mengaku belum familiar dengan pecahan uang terbatas.
Baik, baik. Terima kasih Mas Reza Indragiri atas pandangannya kepada kami di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.
Selama Mbah berjaga di sini, berarti kan Mbah ngeliatin pergerakan awan nih, Mbah.
Jadi kalau dari strategi ekonomi kita.
Cuma pada forum ini kali ini.
Padahal Cibutet lagi cedera loh ini.
Jadi tidak harus bertransisi.
Bagaimana Anda menanggapi hal ini, Pak?
So, ada soal-soal inflasi, ada dampak ekonomi.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Kita kan dulu pernah jadi jagoan kan.
Itu masih 5.000, 5.500 sekian lah.
Bagaimana men-tracking persoalan-persoalan konten yang ada di media sosial.
Tetapi bila diberi pakan kering seperti campuran roti, nasi, dan pur,
Bisa separuh, ya, separuh pemudik atau pengguna jalan.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Untuk tanggal 26 Januari 2024 akan terjadi fenomena bulan purnama.
Bahkan kami memprediksi kalau itu bisa digunakan terus, itu bisa ratusan tahun loh.
Atau bisa-bisa gula semut menjadi pahit.
Sang ibu legenda basket nasional putri Julisa Rastafari.
Agar pelaku bisa segera diamankan.

Lalu kemudian harga di tingkat internasional turun, pemerintah mengimpor, selesai sudah. Ya.
Jadi untuk itu supaya terjadi, ya kita jangan ceroboh melakukan kegiatan-kegiatan kita.
Itu bisa kemudian nanti diperbincangkan.
Nih.
Gimana sih mengubah kegagalan itu bisa untuk jadi motivasi gitu.
Sementara pasang maksimum dengan ketinggian air laut mencapai 130 hingga 140 cm.
Dia mulai merasa bahwa antara hate love relationship ini bingung gitu.
Nah, perempuan yang ada di Anies misalnya.
ATO secara hukum diwajibkan untuk mengejar hutang itu.
Selain keindahan alam, pengunjung juga dimanjakan dengan beberapa wahana seperti berperahu ke tengah danau.

Dari masing-masing capres ini di deklarasi tadi.
Dan buat yang tertarik, tinggal langsung datang ke sini bergabung, menuangkan kreativitas.
Rudat sendiri berasal dari bahasa Arab, yakni Raudatun, yang berarti taman atau sebuah keindahan.
Di situ kan. Nah, apalagi kalau dia menjual gampang, ada yang dijual juga.
Teksturnya yang garing di luar namun kenyal di dalam.
Bila gangguan fungsi ginjal sudah masuk stadium 3, maka dokter harus segera melakukan tindakan dialisis atau cuci darah.
Yang dapat mengakibatkan larangan total.
Kalau kita mau maju sepak bolanya.
Atau ditransferkan atau ditempatkan.
Jadi bahwa kita itu cenderung untuk menerima informasi.
Tapi nah, kan di sana sudah beberapa bulan ya.
Desakan melegalisasi ganja untuk tujuan medis kembali menguat. DPR.
Kesulitannya dialisisnya itu kan kita kerjakan pada anak-anak yang masih kecil.
Sebenarnya di pemerintah sangat sangat banyak gitu.
Untuk dipersiapkan bagi hari itu.
Atau TSIB dari Singapura.
Hari ini kita akan sehari menjadi perajin limbah ban.
Selain itu, dokter gizi menyarankan agar kita tetap memperhatikan gizi secara lengkap dan seimbang.
Saat ini para demonstran secara daring.

Terus nggak lolos nih, langsung kalah nih.
Kalau misalnya emang pengen profesional gitu kan, pasti kan milih kampusnya nggak mungkin kampus kita.
Apa itu ya umat Islamnya itu.
Terima kasih udah datang ke podcast si Paling Sport CNN Indonesia.
Belum, saya belum bisa mendengar suara Lizzie.
Aktivitas konstruksi di lepas pantai, atau segala jenis aktivitas manusia yang terjadi di bawah air.
Dan ingin melakukan audiensi dengan Komisi 3 atau KPI.
Nah dari kakak sendiri sebenarnya ada keinginan untuk menawarkan diri gak sih kak?
Jadi kita udah pengen bisa nggak sih kita bawain yang unsur-unsur etnis misalnya, tapi ke acara festival yang gede gitu kan. Ah, haha.
Itu makanya waktunya rada-rada sedikit aneh.
Kecanggihan-kecanggihan ini nyatanya menjadi daya tarik yang dapat memotivasi mahasiswa untuk giat belajar.
Oke, Coace, apakah ada persiapan khusus dari anggota PHRI dalam menyambut para delegasi dan juga tamu-tamu negara ini ketika menghadiri WWF?
Saat melakukan kampanye di Gorontalo Senin kemarin, Anies menimpali sindiran Prabowo terkait etik.
Nah, akhirnya saya ngambil keputusan di situ ragu-ragu.
Dan akhirnya saya fokusnya itu benar-benar itu ngambilnya di setelah lulus SMA.
Nah, ketika dia sudah tidak mampu lagi, tekanan darah bisa naik, denyut nadi bisa meningkat, bisa sesak nafas.
Kita tidak mendapatkan respon cukup positif atas informasi yang sudah kami sampaikan 2 bulan yang lalu.
Supaya jika ia datang dan mengetok pintu, segera dibuka pintu baginya.
Kemudian Pertamina baru operasi pasar dan direkturnya juga turun ke pasar tadi.
Agar rambutnya bisa tetap lebat, awalnya ada yang menyarankan untuk menggunakan rebusan air jambu klutuk.
Asalkan masih dalam satu trayek.
Peperangan besar telah mendekati kesudahannya.
Itu tetap di atas HPP plus margin.
Nah, jadi kalau kemudian kebijakan fiskal yang lebih ketat ini mempengaruhi perekonomian.
Eh, Ayu lu tinggal di mana sih? Berarti kalau sekolah lu 34 dulu?
Keseimbangan nutrisi yang diperoleh dari aneka jenis makanan seperti kacang-kacangan,
Nah, kalau misalnya dari dampak sendiri nih buat dari mungkin ya seperti tadi transisi energi gitu kan.
Yakni di halte pengumpan Transjakarta.
Sudah dilakukan penahanan terhadap tiga orang.
Profesor Drummond memberikan presentasi tentang hubungan antara tidur dan PTSD pada konferensi Sleep Down Under di Adelaide pada bulan November.
Jadi saya lihat Marc Klok ada kemungkinan main tuh bareng Ivar Jenner.
Maka dari itu untuk resikonya cukup tinggi jika Anda melalui kontraflow.
Tapi berikan itu kepada
Untuk menampung lebih banyak jemaah.
Tadi beli bakso aci sama siomay dan ingetin masa-masa kecil.
Jadi kalau kita berbicara secara finansial.
Bapak sudah tahu nih jauh-jauh hari 2023 harus ganti.
Jika tiba-tiba harus beralih menggunakan kompor induksi.
Chicago juga salah satu tim yang menurut gue cukup oke lah pergerakannya ya.
Tetapi harus diperiksa di satu tempat yang kalau dari sisi kilometernya.
Sementara sebagian masyarakat Indonesia.
Baik untuk liburan ataupun urusan bisnis.
Kita udah kenal sih, tapi gak deket.
Kemudian timbang ikan bawal dan pindahkan ke kolam yang lebih kecil.
Yang nanti akan terkait dengan industri manufaktur.
Bandingin dengan yang kelihatan yang disita.
Ini yang perlu mendapatkan perhatian, meskipun sekali lagi saya tetap menyampaikan terima kasih karena sudah di bawah 5.
Komitmen. Karena memang kalau.
Tujuannya memang adalah untuk terutama meringankan pembayaran hutang.

Bansos ini adalah atas nama negara.
Untuk kita mendapatkan warna-warna yang kita inginkan.
Namun dirinya memutuskan membuka tempat penitipan reptil setelah mendengarkan kegelisahan pelanggan.
Untuk membuka acara untuk siang hari ini, marilah kita simak rangkuman Ibu Sylvie Wantania tentang penyakit campak berikut ini.
Sehingga nanti mereka itu tidak seperti tahun lalu lah, ada banyak yang hilang.
Dan dia 16 tahun udah dikontak aspak.
Ada sesuatu yang sesat dikatakan di sana.
Dan tampaknya trik ini adalah dengan memproduksi lemak berkelanjutan dari sel induk.
Padahal kita bukan anak tiga, tapi kayaknya nontonin sampai full aneh juga ya kita ya.
Dalam perlindungan masalah-masalah itu kita tegakkan hukum.
Ko, ini namanya siapa nih, Ko? Kura-kura yang ini?
Untuk kepentingan bangsa dan negara kan gitu.
Kuliner yang bisa ditemukan di sekitar alun-alun Kota Batang ini hadir mulai dari sore hingga malam hari.
Saya sudah dari tadi, dari Sumatera sampai ke.
Berhubung kita lagi ngomongin investasi yang mudah nih,
Masuk. Dan dari hasil pemeriksaan di CCTV sementara.
Kontrol irigasi ya, kontrol irigasinya. Setiap doa yang terpanjat, juga tetesan keringat di pelipis Gung Weda, bukan semata-mata untuk kepentingannya sendiri. Nah, ini
Oke, pertama kita berbicara keuntungannya dulu.
Rabu sore, Prabowo Gibran merayakan klaim kemenangannya di depan ribuan pendukung di Istora Senayan, Jakarta.
Menjadi acuan saat riset hingga ke proses produksi massal sepatu.
Prioritasnya mereka masing-masing ya.
Kalau banyaknya itu tergantung dari besarnya hewannya ya.
Dan ini lagi-lagi bukan hanya kalau tadi saya bilang sensitivitas penegak hukum dalam hal ini kepolisian.
Supaya menggembung seperti ini, diberi isian dakron ya Bu ya.
Jadi bahkan ada beberapa masjid.
Ada harga-harga yang memang tidak masuk akal murahnya.

Kemasannya menarik ya, kemasannya menarik gitu.
Memasak kacang hijau pada saat bersamaan juga memasak ketan hitam dan ketan putih.
Masih di Kota Malang, ini sekali lagi kita sarapan yang kultural ya. Kalau kita
Tapi tadi balik lagi sedikit ke regenerasi.
Dan ini betul-betul sebenarnya saya dengar ya.
Serta tidak terpapar sinar matahari langsung.
Rumah-rumah di sekitar Perth kini telah tiga kali terancam kebakaran besar.
Dalam catatan Komite Pembaruan Agraria KPA,
Abah Min Maulana yang sebetulnya tengah sakit masih memaksakan diri berkeliling menjajakan jasa sol sepatu pagi ini.
Apalagi Muara Enim, kita memiliki 22 kecamatan dengan 246 desa dan ini memiliki beraneka ragam adat.

Kelihatannya kalau misalnya mereka tinggal di hotel.

Belajar bagaimana Alkitab memberitahu kita.
Kegiatan sehari-harinya di sana apa tuh, Mbak?
Baru sore jelang malam, jajaran DPP caleg hingga kepala daerah.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Wah, naik mobil apalagi kalau Sabtu tuh, wah.
Tapi kalau kata Koko udah nyaman lah di BBM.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
Karenanya, masjid yang berada di kawasan Pasteur Sukajadi ini
Sebenarnya kan setiap individu harus mengurus sendiri untuk ke KPU Kota Surabaya.
Apalagi PPKM Mikro ini terus ditingkatkan, ya tidak lain kita coba membantu ya rakyat mendapat obat murah.
Ayo kalian datang ke Museum Patah Hati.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
Walaupun tidak menggigit ketika dipanen.
Mari kita bedah bersama ya mengenai ketiga istilah ini.
Di antaranya terdapat minyak kelapa, minyak zaitun, minyak jagung, dan yang lainnya.
Waktu dia emang bisa perform secara individu.
Delta AY 4.2 kita sudah alert semua sekarang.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
Agung Wedetama adalah tokoh sentral yang mendorong para petani di Desa Goblek untuk melakukan pertanian pintar atau smart farming.
Pasti melimpahnya ke Mesir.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
Dua kakak kandungnya juga terkena diabetes.
Di Dusun Kecicang Islam, tak ada nama warga menggunakan tambahan nama Bali, kecuali warga asli Bali yang menikah dengan warga Dusun Kecicang Islam.
Bagaimana kita memastikan itu?

Aspek. Saya kira terutama mempertimbangkan untuk menjamin ketersediaan pasokan.
Banyak pesawat jatuh yang tua-tua buat latihan.
Ada di situ Kominfo mengawasi itu.
Dari emisi karbon dioksida antropogenik global.
Apakah bisa dilelang sekarang sehingga yang disita itu uang?
Mengatakan pemerintah daerah mulai kini mesti menyiagakan sarana prasarana penanggulangan bencana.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
Tapi kalau sebatas tiga pasal yang tadi saya sebut, tampaknya jauh panggang dari api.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
Memastikan bahwa yang akan masuk KBRI nanti.
Tapi mendengar gitu bagaimana sih realitanya di lapangan.
Kita sudah untuk ke sinema, restoran, ataupun ke tempat-tempat umum.
Terbuka. Lalu kemudian yang kedua adalah alasan prinsipil bahwa terkait dengan demokrasi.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
Namun masih banyak orang yang lebih memilih.
Kan lumayan masuk YouTube.
Seksama apa yang dilontarkan hakim. Kuasa hukumnya pun bersender sambil sesekali memperhatikan kliennya.
Namun kan juga ada agama serta kepercayaan lain yang diakui oleh negara ini.
Terkait dengan bagaimana rumah studio ini telah memproduksi 120 film sejak 2012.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
sumit semua sama mereka apakah sebenarnya kebutuhan itu benar benar ber condiciones toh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
Maka pengiriman berikutnya terakumulasi harganya.
Sang penjual Pak Ri berpesan, jangan siang-siang, nanti kehabisan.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
Para penjual gas LPG 3 kilo itu.
Ini bisa diatur misalnya dengan melakukan sistem termain.
Atau kota Singkawang. Dan bergeser sedikit ke kiri ini saya sudah bisa lihat lautan lepas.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
Dengan nilai di atas rata-rata bukanlah hal mudah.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
Seperti ini. Setelah bubur kacang hijaunya tadi udah dicampur gula sama vanili sama garam, tambah lagi tepung.
Salah satunya yang terseret itu nama Bapak.
Yang terletak di Kecamatan Gunung Puyuh, Kota Sukabumi, Jawa Barat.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
Seperti di antaranya dari Kominfo maupun Kemenko Polhukam untuk bisa juga memberikan penjelasan tentang kebocoran data.
Kalaupun kita tidak boleh mengatakan tidak ada sama sekali security system.
Beberapa kondisi yang memungkinkan pemilih berpindah tempat mencoblos adalah.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi berharap.
Mengisi waktu akhir pekan, warga ibu kota biasanya ingin healing ke lokasi wisata yang dekat dari Jakarta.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
Satu, mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Siapa yang tidak tergoda melihat aneka sajian khas Idul Fitri seperti ketupat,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
Yang bisa mengantarkan warga dari pintu ke pintu.
Penghasilan yang dimiliki oleh orang tersebut mungkin bisa dialokasikan.
Di barisan penonton tak terlihat ada Bang Jonathan, ayah David Ozora. Hanya ada pengacara keluarga, kerabat,
Yang menjadi makanan khas di kawasan Borobudur.
Namun belum dapat dikabulkan begitu karena pimpinan MUI sedang melakukan rapat pimpinan.
Sore sore yang penting ada bola main, lama lama suka sama basket.
Sejak 2013, pria lulusan teknik tekstil ini berinovasi dan berkreasi dengan daun yang memiliki serat berkualitas tinggi ini.
Kita campur dengan wortel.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
Kalau misalnya ada, bisa langsung ke perpustakaan.
Cakwe terus ayam udah pasti ada.
Ada yang terputus ini Mas Asa. Nah, ini membuat orang akhirnya masih nyaman menggunakan kendaraan pribadi, terutama motor gitu ya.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
Sehingga cemaran-cemaran ini bisa hilang dari pelarut PG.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
Yang perlu ditingkatkan adalah
Gitu, perjalanannya sih sebenarnya kayak gitu-gitu, Mas.
Yang pengatur tenaga sebelah kiri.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
Bukan industri yang dikonsumsi oleh manusia ya.
Tapi para pengusaha-pengusaha PCR yang lain pasti dapat untung dong, Pak.
Akan ada nilai jual kembali investasinya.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
Aspek yang ketiga yang mesti dipenuhi adalah positivity rate saya rasa.
Kalau yang mau merintis moto-moto basket atau moto apa pun deh.
Apalagi berkaca dari apa yang sudah dilakukan, kebijakan-kebijakan yang sudah diterapkan di arus mudik kemarin, Pak.
Untuk mengantisipasi peredaran uang palsu.
Perebutan gelar tim sepak bola terbaik Asia akan dimulai pada Jumat ini di Qatar.
Tapi bagaimana? Kenapa dilakukan tracking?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
Pemilihan pakan yang berkualitas dapat mempercepat pertumbuhan ikan bawal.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
Tampaknya kurang baik ini pola komunikasi kami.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
Yang barangkali terlibat dalam kasus ini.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
Sugar glider memiliki nama latin Petaurus brevisep, memiliki selaput memanjang antara kaki depan dan kaki belakang.
Hal menariknya, konon menurut masyarakat sekitar.
Terus habis itu kedua, apa namanya, pola makannya juga jelek.
Artinya dia diisolasi dengan baik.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
Lalu akan dilanjutkan dengan Bulan Bung Karno seperti tahun-tahun sebelumnya. Izin Mas, Diana dari CNN, ada dua pertanyaan. Yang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
Itu kita termasuk bagus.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
Satu-satunya stadion yang ada jogging tracknya cuma.
Namun lebih banyak pemberitahuan harus diberikan kepada orang-orang yang berutang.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
Fufu merupakan makanan bertekstur lengket terbuat dari berbagai pilihan bahan dasar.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
Kalau kemudian ini diklaim sudah alutsista yang prioritas begitu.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
Mereka lah yang disebut dengan abdi dalem.
Itu masih pakai masker sih, kayak imamnya dan yang ngasih ceramah.
Oke, artinya komitmen sudah ada, bagaimana nanti implementasinya.
Beberapa jenis rempah juga direbus dengan bahan bakar kayu.
Yang terkait dengan tiga produk itu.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
Waktu itu sih lebih kepikiran ini. Jadi kan tahun pertama ada tanding ikut 5 juga kan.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
Maksudnya emang memang usianya kan waktu itu harus udah di atas 18 tahun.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
Ketidaknyaman inilah yang memang dirasakan.
Cuma berhubung kesentuh tangan habis itu masuk kan.
Padahal di saat saat rentan, pertanian justru yang menjadi penopang ekonomi Bali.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
Semuanya itu harus melihat fungsi-fungsi masing-masing dan juga ada value creation yang kita bangun bersama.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

Upper body itu bisa dilatih.
Kemudian disiramkan ke titik lahan yang terbakar.
Yang ketiga, dari rangkaian pembunuhan tersebut adanya kejahatan atau tindak pidana obstruction of justice.
Pasti pakai larutan kan, pakai cairan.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
Nah, tadi yang sudah kita buat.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
Mereka sebut saja Al dan L.
Kalau tetap berada di dalam kabinet. Begitu kira-kira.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
Waktu gue berangkat itu masih belum ada kepastian dari main basketnya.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
Tapi sesuai latihan lah.
Satu di bagian depan sebagai kepala.
Tapi alhamdulillah kata Abah mungkin rezeki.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
Didapatkan cukup pembuktian bahwa nilai efikasi vaksin PCV di atas 95%.
Sirup maple mengandung zinc dan zat besi yang baik untuk daya tahan tubuh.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
Baik sebagai pemilik pabrik, pegawai,
Saking besarnya, bakso buaya pedas ini bisa dimakan secara beramai-ramai hingga 5 orang.
Ya Mbak Prita, kita perlu strategi nih ya dari Mbak Prita.
Sehingga dalam konteks track record, kemudian standar nilai, integritas.

Lalu kita ini cara produksi, cara buatnya.
Kita selama 30 tahun terakhir, ada faktor kedua yang sangat penting juga serangan hama.
Terus konsumsi kopi di saat lambung masih kosong.
Justru itu yang membuat masyarakat semakin tertarik bahwa dari bukan siapa-siapa bisa cepat menjadi begini.
Penanganan aneurisma dapat dilakukan dengan beberapa metode.
bagaimana kita kan memang cita citanya untuk perdamaian berkontribusi terhadap ya
Mereka tidak dapat melakukan kutu lompat kayak yang saya lakukan.
Anggaran yang dimasukkan dari pusat, APBN, ada yang berasal dari DAK rumah sakit.
Amanda datang dengan kursi roda karena kondisinya tengah sakit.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
Sehingga kegiatan-kegiatan ini itu mengaktifasi bagian-bagian otak yang bertanggung jawab untuk hal tersebut.
Dia nanti akan diolah lagi, nanti dia dipecahin.
Puluhan batang pohon yang terbentang dan menindih satu sama lain menjadi keunikan Telaga Biru Samares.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
Sepeda listrik menjadi salah satu transportasi yang ramai digunakan oleh masyarakat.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
Kalau ada kemacetan kepadatan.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
Bahkan 80% penduduk Kampung Buwe berprofesi sebagai pedagang bubur ayam, termasuk anak dan menantu Ajis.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
Saya sih lebih suka ngegambar orang gitu.
Itu bukan untuk saya.
Kemudian Ganja di Indonesia tidak melalui rekayasa genetik. Kita sangat punya. Jadi silahkan.
Training of trainer ini ditujukan untuk dokter-dokter yang nantinya akan memberikan pendidikan kepada dokter-dokter di daerah yang tidak punya kesempatan pendidikan ke luar negeri tersebut.
Hal inilah yang tampak pada salah satu klub olahraga slow pitch softball Jakarta Animals.
Sekolah yang baik, prokes dilaksanakan.
Kita tinggal mengikuti instruksi yang diberikan di aplikasi.
Sebagai produk dari pemilu yang bermartabat.
Tentang betapa Tuhan menginginkan hubungan pribadi.
Ada spesies-spesies kunci kayak tapanuli, orang utan, harimau Sumatera dan sebagainya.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
Perkembangan zaman semakin pesat.
Untuk menyembah suatu benda buatan manusia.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
Wangi menggugah indera penciuman saya.
Kepada makhluk atau hal yang diciptakan itu.
Hobiku kan ada masak selain gambar gitu, selain hal-hal yang lain.
Juga apa namanya kebakaran hutan.
Atau kondisi akumulasi asupan makanan berlebih.
Kemudian durasinya yang ideal targetnya adalah 10 tahun.
Di usia remaja sampai dia menikah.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
Dila, ini kan sepanjang tahun kan Dila pasti tour semua nih ya.
Nah, jadi akhirnya beberapa pemain yang berbakat dari berbagai kota di Indonesia diambil, dikumpulin sama dia.
Waktu-waktu yang untuk mengambil keputusan kita udah tambah juga 24 di 24 lokasi.
Gitu ya, Bu, ya. Iya, ya mungkin gini loh. Kalau menurutku, aku ini beruntung, salah satu orang yang beruntung.
Di situ di kepolisian ada unit perlindungan perempuan dan anak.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
Mereka yang spending cukup tinggi, kemudian juga ada perilaku mereka yang suka lebih healing.
Yang sudah jadi rival.
Nah, saat ini sudah banyak sekali korban berjatuhan.
Seorang penyewa dari Sydney yang berusia 30 tahunan, Daniel, mengatakan ia mengalami kesulitan untuk mendapatkan tempat tinggal permanen dan stabil.
Nah, namun kita sebagai untuk penggunaan sehari-hari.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
Nggak ada, toh kita juga belum.
Ketika berhadapan dengan massa.
Lantaran dinilai praktis dan sederhana.
Terdiri dari dua RT, total ada sekitar 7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
Lebih bagus berkomunikasi daripada perang kan.
Bersama potongan daging sapi yang empuk.
Usai infrastruktur seperti rumah tinggal, akses rumah sakit, dan pendidikan telah siap beroperasi.
Sebenarnya aksi nyata apa sih yang mungkin sudah dilakukan oleh industri tambang sendiri?
Snake Handler Yayasan Sioux Ular Indonesia Herna Hadi Prasetyo mengatakan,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
Keempat, relaksasi dan memprioritaskan kesukaan.
Meskipun tempatnya agak jauh dari Lembang.
Selama 2 minggu ini catatannya tidak begitu memberatkan dan memang dinyatakan aman untuk beroperasi.
Alhamdulillah jadi bisa kita nggak was-was lah pada intinya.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
Apa sembako mahal gitu, itu juga turun lagi gitu ya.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
Pagi itu, saya mendapat kesempatan masuk ke dalam pondok pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat.
Puskesmas harus menjadi front line yang mesti kita bantu.
Artinya apalagi pajak seperti ini kan banyak yang nggak bayar beberapa tahun.
Saya pikir ini bukan masalah personal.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
Tetapi harus disesuaikan budgetnya.
Gue pengen nikmatin apa dengan nonton Jordan ini kayak waktu dulu gitu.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
Dari awal pas masuk divisi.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
Ruahan biasanya digelar di musola terdekat.
Yang pertama adalah vaksinasi untuk pelajar 12 sampai 17 dan juga guru.
Jawa, sampai ke wilayah timur Indonesia seperti Pulau Sulawesi dan Nusa Tenggara.
Itu sebisa mungkin kita tidak impor. Kenapa?
Para kawula muda ini melakukan perjalanan dari kawasan Australia.
Untuk menjaga kebugaran tubuh.
Wajar saja, lampu depan mobil tidak diperbolehkan menyala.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
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih.
Ngobrol yang terlalu serius.
Sehingga jadi menunda orang untuk traveling itu jangan rame-rame dulu gitu loh.
Tentunya kuota ini akan bertambah di tahun depan mengingat jumlah populasi bayi di bawah 1 tahun di Indonesia saat ini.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
Sudah banyak UKM kita.
Masyarakat urban berpaling ke dunia mistik.
Pak, mungkin bisa digambarkan Pak, ini jenis tabrakannya seperti apa ya Pak?
Takut? Ya, saya memang penakut.
Memang hal ini terkait dengan pola makan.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
Nominalnya berbeda untuk tiap tingkatan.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
Kemudian juga kecepatannya diatur maksimal hanya 25 km per jam.
apalagi penggunaannya penggunaannya itu kan sekitar dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua
Faktor faktor seperti itu juga menjadi hal yang diuntungkan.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
Kasus ini, tapi Pak Lando, informasi yang didapatkan dari dua remaja ini.
Kalau kejahatan yang terorganisasi, maka saya bayangkan ada eksekutor, ada mastermind, ada pihak yang barangkali membantu pelarian para tersangka.
Tapi bagaimana pemain kita sudah bisa menerjemahkan keinginan pelatih, memanfaatkan kelebihan kita, bermain lebih terorganisasi.

Masak airnya juga lama, lebih lama.
Semua hal yang ada dalam rumah itu bisa memberikan cerita yang berbeda-beda gitu. Ya.
Kasus pembunuhan empat anak di Jagakarsa membuka mata kita bahwa laporan mengenai kekerasan dalam rumah tangga
Apa ya, tidak percaya kepada Vincent Kosasih.
Terus memang sekarang mungkin udah lebih simpel lagi pakai motor.
Nah ini pertama kali yang gue inget itu lu ikut SEABA U16 Bela Timnas tuh waktu itu.
Orang Indonesia semuanya bermasalah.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
Nggak sempat yang latihan privat sih.
Maskapai Garuda Indonesia diminta menyediakan 80 kursi kelas bisnis untuk anggota DPR RI yang akan berangkat haji tahun ini.
Film ini memang melibatkan banyak sekali partner dan juga orang-orang kreatif ya gitu untuk membuat filmnya.
Kawasan ini bisa kembali bergeliat dan identitasnya sebagai kawasan destinasi kuliner tetap bisa tersemat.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
Yang telah mendengar pekabaranmu ini.
Saat itu Pemkot Surabaya memberikan kompensasi sebagai modal usaha sebesar 5 juta rupiah.
Dari jauh sana soal tes PCR menjadi syarat perjalanan transportasi udara.
Pada saat saya bicara dengan beberapa negara, mereka mengatakan begini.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
Dicairkan atau misalnya dihancurkan, kemudian oysternya juga dicacah. Dicacah.
Nah, kalau dibandingkan dengan antara PCR dengan kumur atau dengan saliva.
Contoh dia pemain terbaik di Liga Mahasiswa.
Satu KTP hanya berlaku dua.
Taman wisata yang terletak di Sukadanaham, Kecamatan Tanjung Karang Barat ini cukup mudah dijangkau dari pusat kota Bandar Lampung.
Ada perbedaan gak sih sama yang lain-lain gitu?
Nah, apakah kita perlu membatasi belanja online?
Tapi dengan adanya rencana induk jalur pejalan kaki, kita bisa mendapatkan harapan pada tahun sekian ya, seluruh wilayah di Jakarta akan terbangun trotoarnya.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
Bikin sampai 2030 baru pay attention, udah keburu habis.
Nah, sekarang kalau buruh yang demo itu kan kebanyakan udah di atas 1 tahun.
Seharga 3, miliar rupiah.
LPG silahkan jangan di.
Sebenarnya itu persoalannya itu kan tahun lalu.
Ya gue mungkin mengerti mereka yang nggak bisa akses itu, akhirnya mereka melalui si
Nah, kita menghitung supaya kita melihat bahwa sejauh mana tanggapan itu betul-betul organik.
Pertama harus deket kampus ya supaya cost saving untuk transportasi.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
Nah, pertama kali mereka melakukan itu dulu.
Yaitu Putri, Putri Alus, dan Putra Gajah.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
Membludaknya jumlah orang yang akan melakukan perjalanan selama Lebaran patut diwaspadai.
Keuntungan yang dijanjikan mencapai 15 hingga 17% per bulan.
Sedangkan untuk saat ini harga vanili ketika kita ekspor di beberapa negara.
Pas banget sama teksturnya nih.
Ketika kita ngomong bicara putusan MK ya.
Namun bangunan yang mirip Santorini ini berada di lereng Merapi, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang suka jalan-jalan ke kawasan Bogor pasti familiar dengan ragam kuliner dari kota hujan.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
Dirjen Dukcapil Kemendagri Zudan Arif menyampaikan.
Itu uang milik investor 2000 triliun hilang begitu aja gitu.
Tetapi mereka menyuarakan hal yang sama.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
Ayah terdakwa Arif Rahman Arifin meluapkan emosi dengan bersujud di dalam ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sementara itu warganet di media sosial sedang ramai menyinggung praktik student loan di Institut Teknologi Bandung.
Malah justru jauh ataupun beberapa ratus rupiah berada di bawah harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah.
Soalnya kalau khusus warna biru ada pantangannya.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
Iya, jadi pelatih saya bilang, "Ter, Akbar urusan gua," kata dia.
Salah satunya dengan mengajak keluarga menonton pertandingan di luar kota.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
Kira-kira apa saja nih Pak antisipasi yang bisa kita siapkan untuk
Sebagian warga menggunakan berbagai perawatan rambut untuk mencegah kerontokan.
Sementara aspek-aspek keberlanjutan itu diabaikan.
Kalau terbukti ya itulah yang nanti akan dibagikan kepada.
Stok Bulog cukup 1,6 juta, ini kita mulai distribusikan.
Saya mencoba berulang kali, paku yang saya pukul bengkok dan hasilnya tidak rapi. Dibuat untuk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
Dan itu akan membuat saudara sanggup mengatasi masalah saudara.
Jika kita ingin mencoba atau menjajal LRT.
Supaya mereka tidak, dalam tanda petik, tidak salah jalan gitu.
Dinas Gulkarmat atau Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan.
Di sini tidak terlalu semeriah, tidak ada pasar takjil, tidak terlalu sering untuk buka bersama.
Pada kaum laki-laki yang lebih sering ya, itu banyak sekali di daerah pipi gitu ya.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
Nah, untuk mereka yang sudah memiliki keluarga, Mas Yuda,
Apa namanya, memang bersama keluarga kah atau memang sedang sendiri atau bagaimana nih?
Lalu juga kita kerja dengan masyarakat dan juga Pemda untuk melatih, untuk pertama mengetahui bahwa ini hewan yang dilindungi loh.
Kebijakan untuk akses pendidikan tinggi ini.
Mina, pemilik Jimmy, dibuat panik ketika kucingnya jalan sempoyongan sejak sehari sebelumnya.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
Akhirnya Mimin ganti kamera dulu.
Seperti kedisiplinan, komitmen, konsekuensi, serta ketahanan mental dan fisik. Kompetisi yang diikuti
Wajar sih mereka latihannya juga pagi sore juga.
Saya sepertinya sudah terhubung kembali.
Oh ya, ya karena kan ya saya tahu kekurangan saya di kenapa saya dicoret dari nasional yang seleksi kemarin.
Cukup memacu motivasi saya untuk mengejar mereka yang atlet internasional dan nasional.
Dikemas berlapis agar barang tetap mulus sampai tujuan.
Oh yaudah om, udah lu nggak usah ngurusin dia. Kata dia.
Sehingga diputus oleh PLN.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
Keunikan alam Singkawang ini menjadi hal yang akan saya telusuri berikutnya.

Tapi yang kedua adalah kalau perusahaan tersebut banyak fokus pada barang-barang yang sifatnya tertier gitu ya.
Baik untuk saat ini dan untuk kekekalan.
Ini sama saja dengan sudah menginjak kaki, kemudian mau ditabayun.
Namun, bagaimanapun juga, warga di sini harus bertahan hidup dengan segala resikonya.
Saya kira tidak boleh diingkari bahwa betul pendidikan adalah investasi.
Kita lakukan koordinasi dan validasi sehingga fokus kita jauh lebih daripada itu juga kita lihat mitigasi risiko yang bisa kita lakukan agar sistem elektroniknya bisa berjalan dengan baik dan sebagaimana mestinya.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
Waduh, waduh, tampak ramai banget ya jajanannya.
Dalam filter bubble sama echo chamber.
Dengan lubang hitam gerakannya itu bukan lagi.
Untuk berbagai pertanyaan Alkitab.
Cuma memang menurutku kesempatannya belum ada.
Ketika itu ininya Pak Johar Arifin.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
Segala macam ketidakjujuran dilakukan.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
Ini ya kalau dilihat di IBL, di event-event tuh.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
Namun jelas saat melihat objek dekat.
Pasar Pabean tetap menjadi pusaran perdagangan dari dahulu hingga kini.
Kita pernah ngasih pertanyaan ke beberapa orang sih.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
Lu bisa aja jadi PR-nya tim balap.
Karenanya, orang tua harus memberikan pemahaman kepada anak sehingga tidak melakukan pelanggaran.
Cincin cahaya ini terjadi karena gravitasi lubang hitam yang luar biasa besar menarik materi gas dan debu di sekitarnya.
Litbangkes Tawangmangu miliknya Kementerian Kesehatan itu sudah ada penelitiannya katanya.
Pemerintah juga pasti melihat ya kenaikan biaya produksi, kenaikan biaya logistik itu sangat tinggi sekali ya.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
Fakta bahwa para penumpang tidak berusaha mengambil barang bawaan mereka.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
Oke, kalau mineral sendiri anggota IMA sudah ada bukti nyata ya.
Itu pas aku lagi di Vietnam yang SEA Games.
Menjadi sumber pemasukan alternatif bagi pundi-pundi warga Sumba.
Mengajak warga kampung Praijing ikut terlibat sebagai pelaku pariwisata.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
Kabar keselamatan ke seluruh dunia.
Biasanya istirahat sama minum vitamin aja sih.
Harga di tingkat usaha tani ini jatuh seolah-olah kita tidak melakukan apa pun.
Pariwisata juga menggerus luasan lahan.
Pagi, siang, sore kalau mau juara kan harus.
Menggunakan tata cara kekerasan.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
Juga berperan dalam kejayaan Aspak Jakarta meraih 3 gelar di era kompetisi bola basket utama Kobatama.
Literasi pinjol yang memang masih rendah ya, membuat kita terjerat utang.
Apa implikasinya ketika sudah sekian bulan ada praktik tercela penggunaan alat tes swab bekas dan yang tidak kalah pentingnya bagaimana juga publik bisa mengantisipasi agar tidak menjadi korbannya.
Mereka pun dikloning dari sapi-sapi produktif yang berasal dari Belanda.
Tanahnya kaya akan budaya, cerita, pun wisata.
Cold storage milik pemerintah daerah ini juga menerima ikan segar dari nelayan.
Yang diundangkan dan berlaku sejak 5 Mei 2020.
Yang pertama misalnya ada sewa lahan.
Adapun nilai perhiasan yang digunakan oleh Suanarti adalah Rp900.000.
Dengan cara dia udah tahu nih program sama, latihan udah sama.
Tingkat kelulusan pemohon SIM C yang mengikuti ujian praktik baru ini mendekati 100%.
Thank you banyak Kak Riko untuk waktunya Kak.
Dari faktor yang lainnya gitu juga yang bisa.
Meski terlihat keren, tapi jangan ditiru ya.
Tetapi perlu juga diimbangi untuk mencegah beragam penyakit.
Tak hanya itu, utang-utang BUMN karya pun sudah tembus lebih dari ratusan triliun rupiah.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
Meski begitu, beras berwarna lebih kaya serat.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
Ada upaya untuk meningkatkan.
Umur, speed, ada pelatih baru juga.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
Kesuburan tanah untuk mendukung agrikultur dan potensi pariwisata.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
Kemarin rapat dengan presiden diberikan arahan juga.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
Hunian Dik Doank berdiri di atas tanah seluas 550 meter persegi.
Nah, kemarin minggu lalu tuh udah mulai dibuka restoran Mas Aldi dan Mbak Dea.
Kita tidak akan hidup selama-lamanya di dunia ini, tapi kita akan hidup bersama dengan Tuhan selama-lamanya di sana.
Itu saya keluar ke taman, lihat-lihat hijau-hijau, tanaman, gitu sih.
Menang dan kalah atau untung dan rugi.
Sudah menyampaikan dan masih terbuka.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

Saya nggak tahu apakah ini kemudian menjadi revisi untuk sikap sikap Capres Ganjar selama ini.
Angka kebutaan Indonesia adalah 3% atau sebanyak 1.058.956 orang.
Apalagi kalau misalnya itu didorong ke dunia offline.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
Jadi kayak apa ya, harapan kita gitu masih belum jelas sampai kapan. Dan di China sendiri, terutama di Beijing sebagai ibu kota China itu.
Kita di mana nanti lab bioteknologinya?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
Ini kan awalnya kan seakan-akan.
Kenapa saya katakan kalau kita mau.
Siap untuk menerima resiko itu kok latihan tiap hari pagi sore gitu?
Memang bebas gitu untuk melakukan kegiatan agama apa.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
Sudah waktunya makan siang. Di tempat seperti ini ada uji nyali, yuk maksi 30.000.
Mengacu pada Perda nomor 4 tahun 2007 tentang pengendalian pemeliharaan dan peredaran unggas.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

Sebut saja misalnya teks yang ada dipadu-padakan dengan gambar atau video.
Misalnya lo jadi mekanik balap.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
Kalau keluarga kemudian kalau dia berpikir untuk ingin bisa mewariskan aset.
Seberapa cepat efeknya itu, Dok, yang kita akan rasakan?
Yang pertama adalah berkurangnya kuota.
Nah, kenapa ketika produksi kita turun 1% tiap tahun selama 10 tahun ini,
Kita melewati 14 stasiun pemberhentian.
Kegembiraan kita, kesejahteraan pikiran kita.
Setelah peringatan akan keamanan obat ini tidak dihiraukan oleh pemerintah secara berturut-turut.
ketika kita berbohong sebenarnya kita tertipu untuk berpikir bahwa itu membuat kita keluar dari situasi sulit
Nah, tapi yang perlu diingat, susu hanya berperan sebagai pelengkap gizi saja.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
Rempah-rempah yang dijual tentu sangat beragam.
Nah, ini pemenang kedua ketiga langsung kita sebutin juga.
Ia ingin banyak orang bisa menyantap nikmatnya bakso bersama keluarga.
Merasa terkhianati ya dan sakit hati banget gitu.
Paslon 1 positioningnya perubahan, berarti akan banyak kritik soal ekonominya Pak Jokowi.
Kita akan aduk lagi hingga rata.
Tubuh, termasuk pada gas air mata yang telah kadaluarsa. Di antaranya, iritasi mata hingga
Ibu-ibu rumah tangga, kemudian pekerja kantoran juga udah mulai khawatir resesi ini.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
Juga mengaku ayahnya menjadi salah satu korban robot trading ATG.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
Artinya, tapi yang memang harus memiliki tanggung jawab yang lebih besar adalah pemerintah dan korporasi itu sendiri.
Pas tuh ngirimin video gitu dalam bentuk YouTube gitu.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
Saya selalu cek data di kertas.
Mina, pemilik Jimmy, dibuat panik ketika kucingnya jalan sempoyongan sejak sehari sebelumnya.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
Yaitu melakukan pengawasan di dalam proses selanjutnya sampai nanti di persidangan.
Nah, ini ada rencana nggak misalkan apakah Idul Fitri di Indonesia?
Mereka dipersiapkan sebagai kader pemimpin Indonesia masa depan.
Hanya saling buat diskusi kita aja yang saling klaim macam macam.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
Kalau di Malaysia THC-nya juga tinggi apa rendah, Pak?
Kadang mereka berlibur ataupun stay di mana mereka pilih sendiri.
Meskipun sulit untuk menentukan secara pasti mengapa mereka begitu dekat dengan pantai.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
Pak Gatot, jumlahnya untuk kedua tersangka berapa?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
Pak Joko, ini kan terkait arus mudik utamanya yang di jalur darat begitu.
Semangat golongan muda di daerah menyongsong kemerdekaan Republik Indonesia.
Peranakan berarti diperanakan atau rahim ibu.
Berusia paling rendah 40 tahun.
Mulailah pada tahun 1970, Pecenongan bergeliat menjajakan ragam makanan dan meraih momen keemasan pada tahun 2000-an.
Isoflavon dalam kedelai yang kita bisa dapatkan dari makanan kita sehari-hari.
Trigger zone apa yang kemudian membuat mereka sering kali terpicu.
Nah, hasil penelitian BMKG saat ini masih terus kita menggali data, Kak.
Semua bumbu dimasukkan dan dicampur dengan bumbu dari mie instan seperti ini.
Sebelum satu bulan kami harus, oke.
Kita tidak pernah menyarankan itu.
Pemerintah daerah dan perguruan tinggi mempunyai kewajiban.
Saryono harus melompat masuk ke dalam air untuk melepaskan jala yang tersangkut di batu.
Saya sudah dapat listnya, Putri.
Ya maksudnya mudah-mudahan kan kita kalau apa ya, kita kan berusaha aja. Nah,
Kenyamanan, pembayaran nirsentuh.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
Kalau di Amerika saya setengah yakin.
Traktir sahur justru sama pelanggan gitu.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
Tidak mengalami kesalahan berpikir bahwa proses KDRT ini adalah sesuatu yang diizinkan atau diperbolehkan dalam sebuah hubungan rumah tangga.
Apa himbauan dari Kemenkes soal ini, termasuk juga soal tren peningkatan angka COVID di kalangan anak-anak dan juga remaja?
Selebihnya, bila sudah terkena penyakit asam lambung akut,
Di mana pun kita berada untuk berusaha, tentu harus ada izin usahanya dan sebagainya.
Disertai angin kencang saat maupun petir itu masih sangat bisa terjadi.
Itu harus betul-betul rinci ya, dengan misalnya kalau kita sudah mempersiapkan misalnya makanan sehari 3 kali.
Artinya gini, jangan terlalu membebani kepada penegak hukum juga.
Bagi diaspora-diaspora Indonesia mungkin ini adalah kebahagiaan yang hakiki gitu ya.
Pengalaman pertama bagi saya untuk mencobanya.
Tapi nggak tahu kenapa pas tanggal 17 Agustus badan itu panas lagi.
Ya mereka harus latihannya lebih rajin lagi, lebih banyak lagi harusnya.
Serta pengaruh untuk digunakan bagi kepentingan manusia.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
Maka itu akan membuat dia patah arang dengan saudara.
Membuat 384 bangunan di sekitar Lembang rusak.
baik fisik maupun mental.
Siapa dalam daftar itu yang benar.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
Ya, mungkin tahun depan sudah bisa lah.
Selain memiliki beberapa toko oleh-oleh, dorokdok buatan Ijuh dipasok ke beberapa pusat oleh-oleh di Garut.
Nah, dari narasi motif yang disampaikan ini, Anda melihatnya seperti apa? Apa saja kejanggalan yang terdengar dari narasi ini?
Mas Safir, kalau kita bicara mengenai inflasi.
Tapi kan udah jarang latihan badminton. Kalau nonton badminton masih sering nggak?
Banyak calon anggota badan legislatif yang berlomba-lomba melakukan banyak amalan.
Mengurangi kekuatan dan otoritas pikiranmu atas tubuhmu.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
Ketika ada gempa, dia mendapat notifikasi di gadgetnya masing-masing begitu ya.
Nah, pertama pastinya kita dapat, misalkan kita dapat gambarnya dulu ya, dapat filmnya dulu.
Nah, ini saya dikasih sama mama, ini apa nih, Mama? Keladi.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
Kenapa beras tergeser oleh gandum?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
Apa yang Mas Asrari bisa simpulkan terkait dengan mungkin saja bisa kita katakan di sini ada 5.766 post.
Menjadi cabang olahraga kategori eksibisi.
Langsung ada tindakannya dok ya, langsung.
Agar memudahkan pengguna jalan raya.
Sebenarnya banyak lah di luar sana itu yang aku lihat kayak.
Atau misalnya dalam konser-konser yang nggak siap dengan over capacity.
Thanks Insomnia sama Maternal Disaster menurut gua ya, menurut gua. Iya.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
Tadi kami mendapatkan informasi ini berlangsung sekitar 1 jam.
Nah, hitung-hitungan yang sangat rasional semacam itu memang menjadi masuk akal.
Saat itu alunan musik tak pernah berhenti dari pagi hingga dini hari.
Kandungan taninnya membuat buah ini dijadikan obat diare dan disentri pada zaman dulu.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
Pasti jaminannya lebih ada badminton.
Tapi dibagikan langsung di lokasi menggunakan siapa jalur birokrasi.
Dia sempat diteriakin kan pas masuk sama.
Ya, justru saya rasa ini yang cukup perlu menjadi perhatian kita adalah justru dari bagaimana dorongan fiskal ke depan ya.
Tapi kami ini kan di parpol ya.
Kemudian juga anomali cuaca juga berpengaruh.
Maka yang kumur ini sampelnya menggunakan ya hasil kumur-kumur dari mulut.
Tapi karena saya pikir belum necessary sekarang karena pun kerja dari rumah jarang interaksi sama orang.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
Meskipun jaraknya cuma 50 meter tadi laporan dari teman-teman kami.
Selain menyiapkan kue, Sukma juga membersihkan rumah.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
Nah, dari peta ini bisa dilihat, tadi sudah sama dengan yang disampaikan oleh Pak Cucu.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Tidak banyak air yang ditambahkan agar tekstur jus buah ini kaya serat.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
Keselamatan itu tadi ya. Jadi kalau saya
Tapi ya jangan bebas amat gitu loh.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
Kalengan, bukan yang tempel di pinggang gitu, bukan.
Taruhlah di Amerika Serikat maupun di Eropa hanya ada beberapa kan nama-nama yang memproduksi.
Apalagi kalau kasurnya empuk dan bersih ya.
Hingga tak sadarkan diri saat sedang beraktivitas.
Lebih bagus kalau ditambahin dengan banyak sayur atau lalapan, jadi lebih sehat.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
Dari terbuka menjadi tertutup.
Sehingga kerjasama di kokpit seperti apa kita tidak bisa mengkaji lebih jauh.
Itu kita sepakat sama Pak Mahfud bahwa tidak ada rahasia negara yang bocor.
Sepak bola kita menjadi tidak sah.
Dewi Setia menjual kudapan khas Kauman yang hanya muncul saat bulan Ramadan saja, yaitu kicak.
Nah, itu yang membuat ternyata gitu ya.
Akhirnya dari segi offense pun dia akhirnya turnover turnover.
Ia juga memuji kemampuan anak-anak ini dalam melakukan passing dan kontrol bola.

Yang betul-betul dipimpin oleh wasit yang.
Raut wajahnya seakan tanpa ekspresi.
Bisa dilihat lebih dekat.
Kalau dia membuat satu tanggal yang seperti seakan-akan dia gajian.
Oh iya, pigmen klorofil dalam kepala udang akan membuat warna kuning telur lebih pekat, bahkan cenderung oranye.
Logikanya betul seperti Pak Riyandi sebutkan, kalau ada tim search seperti ini.
Mereka mengambil uang kertas sebagai protes terhadap peralihan Australia ke pembayaran digital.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
Secara umum, air ledeng ini mempunyai banyak manfaat dalam kehidupan sehari-hari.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
Butuh 2 tahun bagi ibu anak satu ini.
Setelah ditetapkan ibu kota waktu itu Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur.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
Sebenarnya secara rasa memang bubur sumsumnya mirip sama yang ada di Jakarta, tapi karena ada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
Di samping tentu saja pemerintah akan mendampingi dalam setiap kebijakan yang ada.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
Itu justru menghambat silaturahmi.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
Semoga daerah lain juga bisa melakukan hal yang sama.
Cuma kayak awalnya cuma mau buat kayak galeri lah gitu.
Komparasi terhadap data kebocoran data Mensos.
Atas kematian warga pribumi dalam tahanan 30 tahun yang lalu.
Harapannya dia akan bisa menjadi pertahanan kita.
Sejumlah pelaku usaha mikro kecil menengah atau UMKM di Surabaya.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
Diputar terus tuh nanti filenya tuh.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
Tapi kalau terlalu banyak juga akan bisa membuat dampak yang negatif.
Hal tersebut disebabkan minimnya peminat dan jam tayang yang diberikan pada animasi lokal.
Untuk kita bisa maju ke depan.
Menurut Dr. Samuel Utoro, madu murni tidak mengandung pengawet.
Sekarang sesungguhnya kan bulan ini sebenarnya bukan bulan yang bagus ya.
Maka harus ada lembaga yang menjadi penyeimbang.
Saya belum mempelajari itu. Iya kan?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
Toleransi yang orang Jawa, orang Jogja bisa menerima makanan milik etnis lain.
Tapi itu mungkin puluhan tahun lagi yang akan datang sih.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
Desa Wisata Nusantara dengan kategori.
Mau dibuka pintu macet.
Sesungguhnya mereka menikmati fasilitas enak gitu ya, karena koalisi besar itu, tapi kepentingan untuk kebangsaannya, kepentingan untuk bangsa dan negaranya mohon maaf itu tidak ada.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
Saat melakukan kunjungan ke Rumah Sakit Jiwa Cisarua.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
Tapi pada masa itu tuh kayak.
Oke, Mas Gun Gun, kita lihat sebenarnya kan model-model begini kan bukan model baru.
Seorang penyelam yang membawa tongkat bendera diikuti belasan penyelam lain masuk ke dasar pantai.
Kita sudah mulai untuk mengembangkan PET scan, pembuatan PET scan, pembuatan MRI, pembuatan alat-alat lain yang lebih canggih lagi, PET scan dan sebagainya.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
Semanis kue keranjang dan lapis legit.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
Terima kasih kepada semua pendengar yang setia.
Serta meningkatkan frekuensi minum air putih setiap 2 jam sekali sebanyak 200 hingga 300 ml.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Kalau memang dia patut menduga bahwa yang diterimanya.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
Nah, dalam kaitannya dengan Melbourne Food and Wine Festival 2000.
Rangkaian HUT PDI Perjuangan dibuka pada 10 Januari mendatang.
Yaitu hukuman maksimal kepada para tersangka jika mereka divonis bersalah.
Akan kita bahas hal ini lebih jauh bersama dengan Yusuf Mars,
Teranyar, Pras di klub Pelita Jaya Bakrie Jakarta berhasil membawa pulang trofi IBL Indonesia Cup 2000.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
Yang kini telah digunduli.
Semua pokoknya berkaitan dengan batik.
Kalau mendingan gue yang nyetir daripada gue jadi navigator deh.
Bikin pengunjungnya ingin kembali datang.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
Dengan rutin merawat kendaraan, tentunya bisa mencegah beragam kondisi darurat yang tidak kita inginkan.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
Kalau jumlah dari puskesmas itu sendiri berapa dan idealnya berapa yang harus kita miliki?
Untuk tamu itu 70% itu dari caleg semua.
Ngirim CV dan lain-lain lah. Kalau.
Mempromosikan makanan-makanan lain.
Agar tidak terpaksa menjadi penghuni RSJ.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
Seperti 350 pencinta goes dari 87 kota dan 21 provinsi di Indonesia ini.
Nah, saya harus tanya mungkin tanggapannya Ucup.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
Selama masa angkutan Lebaran 2024 untuk menjamin keamanan di lapangan.
Kalau di Canada atau Amerika.
Untuk membantu pelaksanaan serangkaian ritual ini,
Sepak bola kita menjadi sepak bola yang baik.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
Harus selalu waspada dan mendengarkan peringatan warga jika ada kereta yang akan lewat. Karena nyawa
Beberapa nilai yang diperoleh selalu menunjukkan prestasi yang terbaik di kelas KBC tersebut.
Sampai kemarin terakhir pindah ke Bali ini saya ikut tim BBM itu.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
Tapi ternyata safe house yang di sini dalam bentuk kontrakan atau kos-kosan kecil seperti ini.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
Yang mana ritual atau upacara itu memang memaksa yang bersangkutan, si calon anggota ini, untuk menampilkan perilaku-perilaku aneh.
Nah sekarang Piala Dunia U17 gitu.
Ya, memang hari ini dua tersangka menjalani pemeriksaan kejiwaan.
Sejumlah penumpang memilih untuk mudik lebih awal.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
Nah, ini sangat penting sekali perubahan ini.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
Tapi yang satu yang surprise adalah permintaan mahkamah menghadirkan DKPP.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
Menurut sejarah, di kawasan itu terdapat sebuah pabrik coklat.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
Ini saya ambil jurusan Sukasari Bubulak, naiknya angkot 02 ke Surya Kencana.
Harus lulus kuliah, dapetin gelar. Setelah itu bebas kita mau pindah, mau stay.
Bapak Prabowo Subianto untuk bertanya ke Capres nomor urut 3.
Flow-nya itu nanti ngaturnya begitu, jadi tidak seperti biasa. Flow di area kita atur.
Perkiraannya berapa kalau mau bikin?
Proses pemanggangan biasanya memakan waktu sekitar 10 menit.
Kan sekarang kita bersaing di IBL kan.
Baik itu pemerintah khusus Kementerian SDM.
Menyatakan itu sudah bertentangan dengan undang-undang dasar gitu loh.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
Kalau untuk toleransi beragama, ya memang di sini cukup tinggi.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
Menjelang hari raya, kenaikan harga BBM dan kenaikan harga US dollar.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
Ia hanya tahu sang robot bekerja di malam hari untuk mencari profit terbaik.
Serta menjadi satu-satunya Masjid Patok Negoro yang memiliki nama lain dalam bahasa Arab.
Meski identik dengan aromanya yang kurang menggoda.
Kalau kita memaksakan satu informasi yang kita rasa itu adalah kebenaran, mereka akan mencari dengan sendirinya kok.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
Misalnya kalau dia melihat pintu begitu ya.
Gue demen tuh kalau dia manggil-manggil Sopi. Oh, Sophie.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
Seandainya sekali lagi TNI memiliki komitmen yang kuat untuk itu.
Untuk menekan angka penyebaran kasus COVID-19 yang berujung kepada atau bermuara kepada kesehatan masyarakat.
Pak Mansuri, kalau tadi di awal perbincangan Bapak mengatakan memang faktor distribusi.
Sektor swasta sebagai pengguna juga harus mendukung.
Bukan berarti bahwa dia itu tidak ada artinya hidup ini.
Nah, terkait dengan layanan, salah satunya memang Saudi sudah melakukan transformasi digital.
Contohnya seperti hipertensi, serangan stroke, kemudian juga penyakit-penyakit kencing manis seperti
Tentunya pagi pun kami membantu untuk senam pagi.
Tidak mendapatkan pekerjaan di lain pihak atau di institusi yang diinginkan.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
Nah, tempat mereka inilah yang kita minta untuk selalu berkomunikasi dengan warga kita kalau ada kesulitan.
Setiap mereka main gitu kan. Walaupun.
Pengguna akan dipaksa membayar retribusi penginapan jangka pendek sebesar 7,5%.
Tapi di sisi lain juga harus ada antisipasi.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
Di mana antigen ini nantinya akan merangsang pembentukan antibodi atau kekebalan spesifik.
Suasana di Komisi Pemberantasan Korupsi memang sepi, tidak seperti hari-hari biasanya.
Kalau ngelihat dari Dila dari segi tenis oke.
Ini menjadi refleksi buat kita semua bahwa belajar itu bisa di mana saja.
Dapat menimbulkan sejumlah risiko bagi kesehatan tubuh.
Biarlah ini akan menolong kita untuk lebih bijaksana menggunakan bahan yang sudah Tuhan siapkan di alam ya.
Pas keluar, wah kayak bebas gitu.
Kuliner Jalan Lengkong bisa jadi pilihan Anda nih.
Nah, bayangkan saja dengan tekanan harus belajar.
Maka pembiayaannya menjadi lebih besar.
Brem juga populer sebagai oleh-oleh khas dari kota Surakarta atau Solo.
Pemicunya yang utamanya itu pasti telat makan ya.
Pelaksananya berbarengan dengan agenda politik.
Nah, untuk jalan tol itu diperkirakan nanti puncaknya dari simulasi kami adalah tanggal 19.
Masih jajan makaroni, masih jajan mie sakura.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
Di waktu musim panas. Tapi sekarang alhamdulillah sudah mulai cepat lagi, kurang lebih 15 jam.
Khususnya Kominfo untuk memblokir situs tersebut.
Sorry ya, kalau itu kalau Coach Dhani Kosasi itu kan waktu itu kan kita pernah ngobrol juga sama Yohanes Suprapto ya.
Sempat terpuruk saat pandemi, Firwan berusaha kembali bangkit dan memulai lagi dari nol.
Vonis yang ditunggu-tunggu sudah diketahui.
Nah, dari situ akhirnya gue tahun depannya itu gue pertama kali gue dibeliin sepatu Air Jordan sama orang tua gue.
Dengan menggelontorkan dana APBD sebesar 45 miliar rupiah, pemerintah Kota Depok membangun alun-alun tahap 2 di situ Tujuh Muara, Bojong Sari, Sawangan, Depok, Jawa Barat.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
Kita membuka program training of trainer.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
Tetapi kalau kepentingannya tadi kepentingan pribadi ya, kepentingan keluarga, kepentingan kelompok.
Setelah itu sayuran seperti toge, kol, kacang panjang, mentimun, dan daun kemangi dimasukkan.
Terdiri dari tiket untuk kereta api jarak jauh dan untuk kereta api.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
Jarang yang nyuruh-nyuruh.
Gue pernah diajakin sama guru olahraga gue nonton basket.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
Bakal calon presiden 2024 Anies Baswedan menyambangi kantor DPP Partai Demokrat Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis petang.
Petani pun akan bersiap untuk menanami lahannya dengan tanaman padi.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
Bahwa kita ini memang memiliki atau dihadapkan dengan beraneka ragam pilihan dalam kehidupan kita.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
Tapi pasti ada kelebihannya dong Mas kalau beli baru.
Indonesians don't know it sometimes because I think Indonesians don't travel as much in Indonesia.
Nick Edwin, seorang komposer musik, mengatakan proses pembuatan musik dalam sebuah film memegang peranan yang sangat penting karena dapat mengendalikan alur dari film tersebut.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
Nah, yang kedua adalah tadi ya, belum ada standar secara internasional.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
Tidak memburu secara keseluruhan, tidak terlalu memburu hiu paus kan?
Nanti secara detail dari teman-teman tiketing akan menjelaskan.
Toh itu mengikat semua DPR gitu loh.
Yang menunjukkan kasih kita kepada Allah.
Kami tunggu para pendengar dukungan Anda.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
Seperti apa Bu Yenti seharusnya para korban ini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

Dulu kan kayak susah lah untuk nonton kayak pertandingan NBA yang disiarin cuma seminggu sekali.
Iya, jadi kalau secara fisiologinya ya Mbak, saya Mas.
Khusus yang ini terpaksa disensor ya.
Ya, terkait dengan perlindungan perempuan dan anak itu sebenarnya sudah ada peraturannya ya.
Maka semakin ingin manusia ini untuk mengadakan perubahan dalam kehidupannya.
Sehingga Pak Presiden sangat hati-hati sekali untuk memutuskan kenaikan-kenaikan harga ya.
Nah, di situ kayak jadi jenjang karir gue di basket lah.
Nah, diperkirakan puncak arus balik akan terjadi pada tanggal 14 April 2024 dengan potensi pergerakan pemudik mencapai 41 juta orang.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
Saya juga sendiri sebenarnya bukan scientist.
Ya Pak, dengan adanya solusi tadi memberikan bantuan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Atau ke Malaysia itu kan masih murah kan tiket. Heeh.
Tapi saya pastikan besok itu tidak ada.
Apakah dalam konteks hukum legal formil atau secara politik kredibilitasnya, tentu menurut saya sih ada saja.
Jawaban yang disampaikan oleh Bapak Anies Baswedan.
Ya, pertama-pertama kan mau ganti kacamata ke optik yang tersebut.
Mereka mengadopsi berbagai regulasi yang ada.
Lengkap sudah, terjadilah kerusakan, Kak.
Yang tembus ke lautan untuk dikirimkan barang-barangnya ke Malaysia dan juga Singapura.
Jasad Antonio tidak pernah ditemukan.
Bahkan Presiden Jokowi memberikan perhatian khusus terhadap komunitas ini.
Nah, untuk Jogja Solo pun itu yang dari Jogja kalau mereka ingin langsung masuk tol.
Nah, ini sudah mulai mencampur adukan keuangan rumah tangga kita.
Bukan upah tertinggi gitu loh.
Jalangkote memiliki kulit berbahan dasar tepung terigu yang dipipihkan.
Kurang lebih sekitar 70%-an efikasinya.
Jerry Umbas di Universitas Nusantara Manado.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
Tapi lebih memilih untuk tinggal di unit yang disewakan.
Kenapa saya sebut ambang bahaya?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
Atau bisa bergantung kadar THC dan kadar CBD-nya yang untuk berguna untuk atau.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
Kedua gadis kembar kelahiran Wonogiri 1998 ini.
Para tracer yang mendukung setiap puskesmas itu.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
Next, ruangan penuh dengan bantal.
Untuk menyuarakan suara mereka di lapangan agar bisa ditangkap oleh publik?
Ada tambahan rasa manis ya jika ditambahkan dengan si kuah semur ini.
Kalau itu bisa disimpan lebih lama dan nantinya buat mereka kan buat jangka panjang.
Selain dekat dengan rumah kontrakan yang mereka huni,
Beberapa mahasiswa bahkan berpaling ke pinjaman online untuk menyelesaikan tunggakan ini.
Buket berisi uang belakangan sangat diminati.
Nih katanya nih sebelum dulu lu basket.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
Yang sudah memperhatikan bagaimana hitung-hitungannya secara futuristik.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Yang mau jadi prajurit sebelum bahkan ikut ke dalam seleksinya.
Baik, Bang Rey, menanggapi soal.
Terkena posisi yang dilematis.
Pengertian remblong sendiri adalah kegagalan sistem pengereman.
Pickleball bisa dimainkan dalam format tunggal satu lawan satu maupun ganda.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
Kepada usia 12 sampai 17 tahun ini untuk dilakukan vaksinasi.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
Pertanyaannya seperti tadi pagi saya kemukakan.
Memang psikolog menyatakan bahwa tidak ada relevansi dari pertanyaan tersebut untuk tes wawasan kebangsaan.
Sama bunda, sama ayah, sama coach-coach lain. Sekarang ada coach asing juga, sekarang udah banyak banget.
Kita punya peluang lolos ke babak berikutnya.
Udah, tapi kan nggak semasif sekarang nih, Mas Owi ini.
Di lapangan semua. Hasil-hasil pertandingan.
Jumlah kuotanya pun belum tentu hanya 80.
Dalam proses mungkin masih ada pengajuan, sedang revisi dan sebagainya.
Lalu bagaimana nih kita bisa menggiatkan kembali produsen lokal?
Yang pada waktu main sama si Zhang Nan itu.
Tumbuh kesadaran bahwa perilaku kekerasan itu adalah sesuatu yang tidak bisa diterima.
Sehingga kita pikir dua kombinasi itu saya pikir akan difokuskan oleh pemerintah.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
Bagaimana ia tadi sebelum pukul 11 siang ia datang ke depan menggunakan transportasi umum.
Terus sayurannya juga seger, fresh, enak.
Buruh menyebut kenaikan ini tidak sesuai.
Nyampu ikannya, istilahnya usus dan jeroan-jeroannya bersih semua, Pak.
Sebuah apel dapat menjauhkan kita dari dokter.
Yang sebelumnya termasuk di dalam informasi kelima sudah kami sampaikan sebanyak 130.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
Merupakan pulau terbesar dalam rangkaian 42 pulau kecil.
Kadang-kadang kita berhenti hanya di 12.
Sementara Swedia meresmikan keanggotaannya di NATO.
Di mana pada bulan 4 tahun 2020 kita hanya menggunakan oseltamivir.
Seberapapun Anda ingin melakukan hedonic treadmill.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
Artinya tidak terganggu dengan kaidah.
Tahu di Cibuntu pun sudah berinovasi dengan menyuguhkan pilihan rasa tahu lainnya.
Nah, jadi memang kita bisa melihat bahwa demand perlahan-lahan sebetulnya sejalan dengan pelonggaran mobilitas ini sudah mulai meningkat ya.
Kulit bayi ini sendiri dipengaruhi oleh faktor genetik ya yang pertama begitu.
Kesenian Rudat adalah akulturasi antara budaya Islam Lombok dengan budaya Timur Tengah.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
Udah jadi anchor nih, bukan anchor ya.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
Kayak sampai seri Jogja pun sampai game terakhir, tuh, udah 17-1.
Kita berlima yuk, kita patungan yuk. Benar.
Kalau dari tekstur mie-nya, kenyalnya pas. Dan ya sebenarnya rasa ramennya sama dengan ramen-ramen lainnya.
Dalam bahasa Indonesia adalah udara.
Setiap hari Tony mulai berjualan pagi hari sekitar pukul 3.30 pagi. Untuk menuju tempat berjualan.
Pak Hilman, tadi sudah dikatakan bahwa DPR RI mengingatkan kembali untuk menjaga komunikasi.

Dulu saya nungguin tuh si Buta dari Gua Hantu lah, Wiro Sableng gitu di TV, saya nungguin.
Kabupaten dan kota yang tertinggi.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
Ada salam dalam bahasa Ibrani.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
Yang akan dipindah tangankan kepada PT Latexindo.
Kita bisa mulai dari yang rendah dulu.
Pemerintah mengeluarkan anggaran yang cukup besar untuk biaya infrastruktur Asian Games.
Misalnya kebutuhan yang nggak ada di kampung lah gitu ya, baru kita lewat sini atau ke rumah keluarga yang ada di Jakarta.
Tapi kalau memang lu basisnya dari hobi.
Di mana kita juga sudah bekerja dengan para mitra untuk melakukan pendataan awal.
Beras semakin lama masyarakat kita ketergantungan terhadap beras semakin tinggi.
Biar orang-orang Indonesia di Sydney itu bakal kayak tahu dan aware kalau Indonesian Night Market itu ada di 14 Juni di UNSW.
Bagian asli dari masjid ini hanyalah umpak atau pondasi tiang utama saja.
Oke, baik. Terima kasih Pendeta karena waktu juga yang membatasi kita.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
Nah, ketika kemudian kita laporkan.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
Yang di selatan ada bapak dengan dua anak warga negara Indonesia dengan istrinya satu warga negara Filipina.
Pasangan Amin ini karena memang.
Akan melarang wisatawan menyewa dan menggunakan sepeda motor saat liburan di Bali.
Kemudian ada usus, ada daging, ya kan?
Punya rencana untuk ikut Liga Thailand.
Selama bulan Ramadan, dalam sehari ada sekitar 1.000 pengunjung.
Oke, jadi yang terputus adalah Jalan Kaligawe begitu ya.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
Gitu. Kayak misalnya mungkin gue sama laki-laki normal gitu ya, itu pasti beda gitu.
Serta juga menggunakan alat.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
Pasti kalian tidak menyangka deh, pahlawan super wanita ini jauh lebih dulu keluar dari Gundala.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
Tapi yang jelas ini PJ lebih berat.
Karakter lintasan kita ini sangat berbeda dengan lintasan yang ada diselenggarakan di negara lain.
Jadi atlet itu mungkin sedikit ya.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
Bapa kami yang berada di dalam kerajaan sorga, kami datang kepadamu merendahkan diri.
Besar karena Saudi baru saja menang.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
Aku mulai sama dia itu tahun lalu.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
Bentuk kerjasamanya pun berbeda-beda ya.
Bahkan ada yang bisa 30%, udah itu lebih baik lagi.
Tergantung yang bersangkutan bertarung di level mana.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru,
Oke, Alvin juga sudah bisa mendengar saya ya?
Tapi nanti listnya disebutkan kan, diberikan. Diberikan.
Namun tetap di lokasi premium.
Tapi kalau event organizer, karena status gue gini, mungkin beda ya.
Kasus positif pada Selasa 4 Oktober berjumlah 103.
Asli Madura, tapi kita bisa dapetin di Malang dan penuh antrian seperti ini.
Lembaga pembiayaan investasi yang sudah ada misalnya.
Kita sampai situasi lebih membuat kita trust, percaya bahwa sistem pengawasan lebih kuat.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
Pendengar, terdapat penambahan sekitar 2,5 juta warga Australia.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
Sekitar 5 km dari alun-alun kota Bandung,
Iya, BOC peringkat dua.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
Definisi yang berbeda tentang apa yang benar dan yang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
Masa uji yang cukup untuk menyatakan bahwa alat ini proven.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
Saya ingin punya cita-cita ingin membantu orang lain untuk ke tahap seperti saya.
Aja sih. Nggak bisa dibilang sebagai instrumen investasi. Iya, benar. Kalau iya.
Satu tahun invasi berlangsung, namun hingga kini belum ada tanda-tanda Rusia ingin mengakhiri agresi dan berdamai dengan negara tetangganya itu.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

Setelah puas berenang, kini saatnya saya mengeksplorasi isi Telaga Biru Samares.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
Kalau satu pasang, dari proses yang sangat sulit itu yang membutuhkan lama adalah bikin yang membutuhkan skill khusus.
Sesungguhnya hakim MK itu juga mengamini adanya indikasi kecurangan pemilu.
Ini 5 daerah ini prioritas kita akan turunkan tim.
Bahwa banyak pasien-pasien Indonesia yang berobat ke luar negeri.
Sedangkan pemakaian make up concealer meskipun tidak dapat menghilangkan.
Atau ya aktivitas yang seperti.
Kalau dipikir memang kayaknya kurang nyambung ya, air kelapa tambah biskuit coklat rasanya kayak gimana.
Ya gimana, harga beras nggak naik, mereka semuanya nggak ekspor, pegang untuk keamanan dalam negerinya.
Pemerintah Kabupaten Sintang ini sudah menetapkan status tanggap darurat banjir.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
saya harap besok pagi dan kemudian kita akan membawanya kepada publik juga
Tetapi kemarin kita pun juga kalah tipis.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
Bahan tersebut bisa saya temui pada sultana yang dimodifikasi dari nama sebenarnya di Turki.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
Rame 2022 setelah Presiden Jokowi marah-marah soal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

Pokoknya dari tahun ke tahunnya biasa aja gitu, setara semua.
Injil Lukas 12 ayat 35 sampai 40.
Tapi itu udah lama gitu. Dari sisi alutsista ya, itu terjadi di tahun 60-an.
Lebih pas gitu. Kalau Borneo.
Kalau pemerintah kemarin juga sudah menolak untuk memberikan PMN untuk Waskita ya.
Percaya kita lebih dekat lagi kepada Tuhan.
Tentu saja kalau mau menganalisa sektor mana yang kita berinvestasi, tentu kita harus lihat fakta data-data.
Jika ingin kita membangun sebuah kemitraan yang lebih baik, maka kemitraan harus didasarkan pada kesetaraan.
8. Ya kan malam nggak bisa tidur lagi.
Merupakan warga pendatang dari luar Jakarta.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
Hingga Menteri BUMN melakukan moratorium impor kereta bekas.
Jika tidak mendapatkan visa resmi dari pemerintah Arab Saudi itu sendiri gitu ya.
Pasti kita lakukan pengobatan terlebih dahulu.
Mentang-mentang ingin dapat kos-kosan ataupun kontrakan apartemen yang nyaman.
Itu bolehkan tanpa memiliki.
Kita kirim sampai jam 9 malam, jam 8 kan sudah ditutup toh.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
DNA virus SARS-CoV-2 untuk masuk ke dalam sel manusia.
Bagaimana kemudian evaluasi pemerintah terhadap fakta ini, Bu Nadia?
Penghasilan Anda yaitu gaji plus THR.
Berarti paling awal adalah menentukan pos-pos pengeluaran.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
Bergerak mengarah ke level psikologis 7.000.
Tim Buckley adalah Direktur Pembiayaan dan Energi Iklim, lembaga pemikir kepentingan umum.
Setiap 100 gram beras coklat mengandung 3,2 gram serat.
Orang yang bisa ngasih impact positif dalam hidup lu.
Tidak semua kaum Yahudi atau penganut agama Yahudi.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
Pempek biasanya dinikmati dengan kuah asam manis yang dikenal dengan sebutan cuko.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
Mas Jose juga memiliki keinginan yang sama seperti caleg-caleg lain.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
Terkait juga bagaimana yang disampaikan tadi oleh Pak Ade.
Selain itu, sejumlah saham hype, terutama saham perbankan dengan pasar terbesar di Indonesia.
Dari sejak mereka datang di airport sampai kembali lagi mereka ke airport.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
Dari sini, sate-sate ini akan dibawa menyambangi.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
Dia pengen banget nama harum bola basket di level tertinggi.
Saya pun langsung menghampiri Master Tandem.
rencana tuhan adalah agar setiap orang dalam kehidupan tuhan akan mencari keuntungan dari tuhan
Kalau ada pasien kena kanker misalnya, mereka kan harus taruhlah melakukan kemo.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
Anies Baswedan pada 23 April 2022 lalu ini penuh dengan pengunjung.
Piring gerabah dipanaskan terlebih dahulu selama 5 menit, kemudian mentega dipanaskan.
Terima kasih Mas Gun Gun Haryanto sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected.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
Oleh karena itu nanti dalam hal ini memang kita akan menekankan PPKM ini skala mikro ini harus betul betul berperan.
Nah, mulai dari situ startnya si Pras kelihatan.
Di lima kereta dengan rute Jakarta Garut,
Ia menilai banyaknya anak menggunakan sepeda listrik di jalan raya karena kurangnya pengawasan orang tua.
Dengan rata-rata perharinya sekarang 500 ribu, Presiden mengharapkan nanti di bulan Juli bisa naik ke 750 ribu hingga 1 juta perharinya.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
Kalau akses transportasi bukan cuma JIS ya.
Kalau misalnya lagi-lagi nih gue compare-nya sama badminton gitu ya. Iya.
Sebesar 6,07 miliar dolar Amerika atau sekitar 86,5 triliun rupiah.
Jadi jangan sampai kita mengadres situasi yang sekarang.
Dari negeri Tiongkok. Kalau yang satu ini cukup jarang ditemui. Namanya Lomakai. Nama asli dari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
Kami tetap menyediakan itu untuk mengatasi kemacetan di titik tadi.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
Nah, sekarang yang terjadi di lapangan adalah bahwa.
Kalau sus ini bentuknya memang bulat, sementara eclair ini lebih panjang cenderungnya.
Kalau mereka tidak sesuai dengan aturan, ya mereka harus dikenakan sanksi sesuai dengan aturan itu.
Namun di tempat ini sekaligus menjadi saksi bisu pergerakan uang yang begitu deras di kota Surabaya kala itu.
Polarisasi seperti kemarin-kemarin.
Rumput. Yang vendor rumputnya.
Yang terpenting, cukupi kebutuhan tidur sesuai dengan jumlah jam biologis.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
Masyarakat lebih banyak mengkonsumsi beras putih sebagai makanan sehari-hari.
Kalau melalui darat yang kita lihat biasanya hanya jalanan, motor, mobil, gedung-gedung, dan rumah-rumah yang membosankan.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
Namun lagi-lagi, cabai merah tak serta-merta bisa dikaitkan sebagai makanan pembangkit gairah seksual.
Mungkin karena pakai lensa fix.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
Jika berada di dekat orang yang kita senangi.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
Sambil menunggu kacang hijau, ketan dan santan matang.
Ya karena kan mulainya dari pas kuliah, maksudnya bukan.
Kedai kopi di sini sering juga disebut kopi tiaw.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
Pajaknya yang kadang-kadang juga kenaikan dari PBB itu ya tidak bisa dikendalikan oleh si pemilik.
Nah, ini sekarang kan udah mulai banyak tuh kayak lampion-lampion apa gitu kan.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
Para peneliti dari Indiana University menemukan jika orang duduk selama 1 jam,
Sebelum pandemi, setidaknya 1 juta lebih orang berlalu lalang setiap hari di atas rel.
Atau simbol yang memiliki kekuatan tertentu secara mistik begitu.
Hiruk pikuk angkutan umum di Terminal Pasar Senen menghiasinya setiap hari.
Yandri mengatakan aneh bila hanya Pilpres saja yang dipermasalahkan terkait usulan hak angket Pilpres ini.
Tamrin Club Kenji, salah satu klub tertua di Kota Medan.
Nah, permasalahan yang lain adalah kantong parkir, Freddy.
Suasana tenang dan nyaman ala hunian pedesaan menjadi alasan pengunjung datang ke kedai kopi ini.
Cuma hanya memang ada beberapa yang masih membekas sampai sekarang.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
Saya pun sangat menikmati perjalanan ini.
Mesti menuju 1 banding 30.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
Terbukti pada waktu kunjungan delegasi dari Thailand beberapa waktu lalu.
Satrio Adi, Muhammad Iqbal, Jakarta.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
Setelahnya diamkan sekitar 30 menit hingga ragi mengembang.
Tarian dan musik gamelan.
Agustus 2022, Nadira tak bisa buang air kecil.
Lalu yang kedua, ternyata penyebabnya itu adalah latar belakang ekonomi.
Ya, kita cuma support, kita sebagai asosiasi memberikan support.
Itu badan kita tetap mengkonsumsi oksigen sama seperti ketika kita berolahraga.
Bagi para pelaku perjalanan dari luar negeri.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
Memang sebagian besar kasus itu.
Bilang bahwa harga pesawat terbang itu nggak ada yang tahu.
Secara nggak langsung kan lu udah ditempa di ini sekolah lu sekarang.
Sistem kontraflow dan satu arah masih berlaku di jalur Trans Jawa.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
Ya, seperti biasa ditemani co-host andalan kita.
Saya pernah melihat di satu restoran besar, dia menggunakan 3G dengan stok yang sangat banyak.
Sholat tarawih bersama-sama berjamaah seperti itu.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
Turki mereka kalahkan 4-2 di 2003 ya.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
Kita hilang jati diri kita sebagai bangsa.
Oleh karena beberapa sesi yang sudah kami lewatkan.
Nah, saran saya pertama kali sebelum Anda ke sini adalah gunakanlah transportasi umum.
Saya ingin mempertanyakan, ini harus diperjelas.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
Memang apa namanya, latar belakang kami mengajukan ini ada masalah di dalam undang-undang narkotika kita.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
Satu-satunya cowok dari Indonesia mungkin dari 3 orang kan duanya cewek tuh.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

Kemudian penderita narkolepsi ya tentu membutuhkan obat-obatan.
Namun berbanding terbalik dengan usaha sate yang justru.
Berhasil motoin salah satu event yang luar biasa juga waktu itu, ABL ya.
Potensi hujan, potensi gelombang tinggi, segala macam.
Biar gue bisa dapet yang apa gue mau gitu.
Memperlihatkan hasil USG kondisi janin dan seorang ibu tengah berada di ruang operasi.
Tapi masih ada yang lainnya masih yang fight gitu.
Kemudian yang berikutnya mengenai umroh juga.
Kak, berarti yang ini yang stereo flow itu setelah kakak bikin ya kak ya?
Panggilan kepada 4 orang tambahan atau 5 orang tambahan ya, lupa Sultan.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
Dodongkal terbuat dari tepung beras yang dikukus bersama gula aren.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
Bahkan mereka sampai bilang ada yang menyebut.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
Siapa bilang usia lanjut bisa menghalangi tubuh untuk tetap aktif?
Perajin wayang klitik juga jumlahnya bisa dihitung dengan jari.
kalau asumsi kami sekitar tanggal dua puluh dua dua puluh tiga dua puluh empat
Kita harus memperbesar like-minded countries.
Kini Korlantas Polri tengah menunggu proses pengadaan material TNKB baru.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
Memang yang ditulis di RUU ini juga yang dimaksud dengan mungkin platform penyiaran digital ini.
Nah, saya itu baru tahu kalau oleh-oleh di Pasar Gede itu kita bisa nemu oleh-oleh itu berupa ayam goreng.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
Sekarang emang lebih fokus ke situ juga ya kok ya?
Yang logikanya tidak akan menghasilkan.
Segera menyerahkan tugas dan tanggung jawabnya pada atasan di KPK.
Yang akan dihadiri oleh Pak Gubernur, Pak Wali Kota sebagai Kepala BP Batam.
Jawaban dari masalah-masalah ini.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
Tebu yang telah siap panen dengan rentan usia 10 sampai 12 bulan dipotong bagian pangkalnya.
Yang sama kita lihat ada pemberian angpao.
Ini adalah perintah yang keempat.
Aku tanya, "Mau coba nggak daftar bareng?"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
Terima kasih Rio sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Yang saya hormati para menteri Kabinet Indonesia Maju.
Mereka untuk melakukan dan menunaikan tugas terutama terkait dengan infrastruktur dari pemerintah sendiri ya.
Waalaikumsalam. Selamat malam, Mas Bram.
Mana orang yang melakukan perundungan dan mana orang yang dijadikan sebagai objek perundungan.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Kita bisa meneruskan pengampunan yang kita terima dari Bapa Surgawi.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
Kalau kita bisa produksi bahan baku, maka obat jadi murah.
Menu ini dijual dengan harga Rp25.000 hingga Rp30.000 per porsi.
Terkait dengan mengapa sistem proporsional terbuka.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
Persen sih saat ini di Jakarta aja ya.
Biasanya pemilik reptil berasal dari kalangan menengah ke atas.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
Bahkan katanya Iqbal, ada lampu bulan bintang yang terang benderang sebulan penuh selama bulan Ramadan.
Jalan-jalan kalau di pasar tradisional.
Saya menjajal kiosnya KRL dari Jakarta menuju Bogor.
Termasuk berjaga-jaga bila kereta mengalami kendala dan harus berpindah gerbong.
Kan ada batas maksimal ketinggian aman.
Harusnya sih bisa langsung masuk ke Rafah.
Alhamdulillah baik ya Mas Asrari, ini kan tentu kalau kemarin di MK sedang ramai begitu ya memperbincangkan soal paslon 01, 02, 03 yang ternyata juga cukup ramai di media sosial ya.
Makanya kemudian Prabowo menggunakan itu, bahkan sampai ada Instagramnya sendiri.
Ketua Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia, Ingrid Tania menyebut,
Announce di akhir pekan ini mungkin.
Ada yang puasa dan ada yang juga tidak begitu.
Meski pandemi sudah usai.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
Juga bisa dipilih untuk menambah cita rasa.
Saya tidak penasaran dari mana ia dapatkan motor ini.
Ini adalah kereta Papandayan dengan tujuan akhir Stasiun Garut.
Tidak terlalu jauh dari nalar gitu ya, Mas.
Tentunya masyarakat Indonesia khususnya Jabodebek ini sangat menantikan LRT untuk beroperasi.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
Kita lanjut ke proses pembuatan telur asin.
Maka dokter-dokter Indonesia harus mengupgrade pengetahuannya di bidangnya masing-masing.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
Dengan sistem yang transparan, Gary yakin petani yang bermitra dengannya akan mendapatkan harga lebih baik.
Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Profesor Dr. Mahar Mardjono, Jakarta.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
Di antara pasukan tank Israel dan Lebanon yang sudah dalam kondisi siap tempur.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
Bagi warga sekitar, keberadaan Masjid Cheng Ho yang berdiri di tengah-tengah permukiman warga Jakabaring menjadikan mereka bersyukur karena tidak perlu jauh-jauh lagi untuk beribadah.
Dengan rincian kelas 6 sejumlah 5 siswa, kelas 5 berjumlah 3 siswa, kelas 3 berisi 3 siswa, dan kelas 2 hanya 2 siswa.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
Jaksa menolak karena menilai materi pokok bukan ruang lingkup eksepsi.
Mengatakan mereka mendokumentasikan dalam beberapa bulan terakhir adanya peningkatan pengawasan terhadap perempuan dalam skala besar.
Meski demikian, Budiawan meragukan bahwa gas air mata yang kadaluarsa dapat terurai menjadi gas sianida.
Salah satunya dalam mencari batu dan kayu yang digunakan saat atraksi.
Itu kayak itu yang terlibat tuh banyak banget gitu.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
Dalam beberapa hari terakhir atau paling tidak saat ini dari pantauan Anda.
Perang darat tidak terjadi.
Ya berarti ya itu lagi balik lagi semua.
Rekan Bambang Wijoyanto, Ahmad Wakil Kamal, kemudian Refli dan rekan-rekan yang lain.
Saya sendiri berangkat ke Kanada.
Yang justru membantah, Pak, terkait dengan informasi harga cabai Rp450.000 tersebut.
Kita akan menggunakan margarin.
Warung spesialis sop buntut kuah bening.
Mario Dendi juga harus membayar denda restitusi.
Satu persatu ikatan tebu kami turunkan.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
Ini sebenarnya bagaimana suasana Ramadan yang tentunya ini kan belum pernah dirasakan oleh Miki sebelumnya?
Deputi Bidang Koordinasi Peningkatan Kualitas Pendidikan dan Moderasi Beragama Kemenko PMK,
Bagaimanapun media pasti dilindungi dong.
Bahkan mempercayai Allah atau tidak.
Atau mungkin ada pikiran-pikiran yang sudah tidak realistis lagi.
Atau membelinya melalui platform online.
Kala temannya sedang melancarkan aksi petik motor.
Mungkin bisa disaksiin di tiap hari Kamis kali ya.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
Kita hanya perlu memperhatikan takarannya.
Biasanya saya sarankan tetap mengkonsumsi makanan bergizi lengkap dan seimbang rutin pagi, siang, malam.
Bagi yang tidak menyukai makanan berat, olahan roti panggang ala Kopitiam bisa nih menjadi pilihan.
Ini punya ciri khas, itu bukan orang gajian di tanggal tertentu, Mbak Megi.
MK yang diharapkan sebenarnya bisa memfasilitasi bahwa gugatan dari pihak 01 dan 03 itu bisa dikabulkan gitu loh.
Harus langkah-langkah hukum lah diselesaikan secara adat dulu ya kan.
Mulai dari ular, kura-kura, kodok, bunglon, tokek, hingga berbagai macam kadal.
Kayak balapan, di satu balapan kan harus ada medical.
Di tengah pandemi COVID-19, makanan dan minuman menyehatkan semakin populer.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
Lebih suka beli baju baru atau baju bekas?
Jajanan yang satu ini namanya lenjongan.
Terus konsolidasi kan, memanaskan mesin.
Kemudian yang kedua pembersihan sampah, Mbak.
Laporan baru itu menemukan bahwa hambatan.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
Ceritanya sih gue itu nggak pernah mau pakai warna yang girly waktu balap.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
Demikian juga adalah sertifikat di bidang kebencanaan.
Sebuah suntikan yang menurut gue sih positif sebenarnya untuk Vincent ya.
Mau dia pendukung pemerintah atau tidak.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
Nanti habis dari sini kami langsung rapat lagi teknis di Kementerian Investasi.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
Kunci utama dalam mencuri motor adalah pandai memantau suasana.
Saya bilang sama kepala sekolahnya.
Transportasi tradisional yang kini terus tergerus zaman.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
Tapi kita tidak pernah tahu kaki yang keseleo, yang sakit perut itu.
Lebih panjang dan hampir ada sekitar 300 kata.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
Dengan catatan masjid dan musola memiliki ventilasi yang baik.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
Walaupun tidak setinggi bulan April ini.
Nah, bagaimana pendapat dan pandangan Pak Ganjar melihat problem pendidikan tinggi di Indonesia ini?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
Namun karena ia telah menunggu lama karena tidak dikabulkan permintaannya untuk bertemu dengan pimpinan.
Itu juga anak dari Morainim.
Nah, dari situ itu mungkin ada ya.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
Kami sudah mengajak teman-teman untuk berkolaborasi dari pengrajin-pengrajin lain seperti itu.
Kita memang lihat tren angka hiu paus di seluruh dunia ini menurun.
Beberapa kecamatan yang terkepung banjir di antaranya Tikala, Wenang, Tuminting, Singkil, Bunaken, Sario, Wanea, dan Paal II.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
Bukan kemudian rasio emansipatoris gitu.
Terus batu bara digunakan oleh PLN, pembangkit listrik.
Bahkan beberapa bangunan sudah tampak tak terawat.
Setidaknya akan ada 85,5 juta orang akan melakukan perjalanan mudik yang 40% di antaranya menggunakan jalur darat.
Saya mau kasih rekomendasi tempat makan.
Ke kompor induksi dengan menyasar 5 juta keluarga penerima manfaat.
Untuk meminta kekuatan dan perlindungan bagi mereka yang akan melakukan atraksi Apen Bayeren.
Tapi SDM ini kan Dr. Dante mengatakan bahwa SDM kita ya semuanya tuh ada ya.
Hal ini menyebabkan penangkapan sedikitnya 19.000 pengunjuk rasa, beberapa di antaranya menghadapi hukuman mati.
Kalau kita udah bisa punya penangkal untuk diri kita, nggak masalah. Nah,
Wah gila, Owi udah bisa cover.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
Kita coba tuh, coba, coba, latihan. Pertama nggak nyampe, akhirnya nyampe. Tapi titip pesan sama dia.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
Namun sebelumnya, mari kita mendengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Gerakan ini mengajak anak anak untuk meninggalkan gadgetnya.
Dalam rangka agar masyarakat kita mendapatkan suguhan dan harga yang lebih murah.
Itu sangat tidak mungkin dan tingkat kesulitan sangat tinggi untuk mengolah menjadi dunia medis gitu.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
Ya kalau nggak ada alternatif freestyle ya gue bisa jadi.
Semua proses membatik seorang diri.
Lajur ini dibangun oleh PT Lintas Marga Sedaya atau Astra Infra sejak akhir tahun lalu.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
Lapis legit Surabaya mempunyai 16 lapisan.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
Sepertinya pusat perbelanjaan, restoran dan juga sebagian besar bisnis juga tetap tutup.
Seolah-olah tidak mempertimbangkan biaya hidup yang ini terendah loh.
Oke, Mbak Mira, apakah kemudian Serikat Buruh menilai bahwa pemerintah seperti memaksakan kehendak dengan menerbitkan Perpu Ciptaker ini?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
Ada Cecilia Sefanya atau Anya dipanggilnya.
Nah, ini juga dengan gayanya seperti misalnya Pak Anies bikin live TikTok itu tentu saya lihat punya pengaruh ya.
Sementara jika berolahraga di luar ruangan saat hujan secara berlebihan, kemungkinan yang bisa terjadi adalah hipotermia.
Mengalami amplifikasi atau efek trampolin.
Belum buka saja, tapi pembelinya sudah banyak yang antri nih.
Oke, mari kita laksanakan secara konsisten.
Dari tim bisa menyampaikan, kemudian warga juga paham.
Tapi di Peace Gen kita belajar kalau apa pun latar belakang kita.
Yang mencatatkan untuk coverage.
Kendati demikian, Pemkot Bandung menyatakan tidak akan melakukan PSBB atau lockdown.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
Kalau dihitung ternyata kamu butuh teleskop sebesar bumi.
Berada di hutan di Filipina, terjebak di tengah badai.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
Lagi lah. Jam 10 ya setengah 10 datang.
Untuk yang ingin, kalau misalnya penghasilan kita masih kisaran 5 sampai 10 juta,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
Tujuannya mereka kita pemain basket tuh harus lulus dulu.
Anda adalah tokoh penting dari NII.
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan dalam Injil Lukas 12 ayat 35 sampai 40.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
16, 18. Nah, ini divisi 2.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
Tadi anak-anak juga mungkin sulit mendeteksi gejala yang berbeda dari kondisi kesehatannya.
Pernah, tapi kan Djokovic kan dia mukulnya kenceng. Ya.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
Yang telah memberikan informasi yang baik kepada masyarakat tentang suatu proses penyelenggaraan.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
Membuka peluang untuk mengkaji legalisasi ganja untuk kepentingan kesehatan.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
Yang lebih banyaknya kan apa namanya dalam tanda kutip backpacker gitu ya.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
Ada salah satu yang paling terkenal, yaitu fufu dan egusi soup.
Menu utamanya sendiri ada pada set menu 4 hingga 6.
Ini juga sudah mulai dilakukan penyidikan khusus untuk viral gelas global.
Menjadi lokasi yang kami sepakati untuk bertemu.
Sayur berbahan nangka muda di warung Bu Husnia yang ada di persimpangan rel kampung ini.
Maka saran saya adalah coba buka dulu deh lemari, gudang, dan lain-lain.
Aksesoris ini disukai pesepeda karena keunikannya.
So far kan yang kita tahu baru dua nih pemainnya, ya kan?
Dilakukan sejak akhir Juni lalu.
Karena memang batunya ini bentuknya seginya seperti buah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi kemudian bisa terpicu atau kemudian muncul ya.
Nah, ini ada pejalan kaki nih, kita tanyakan langsung.
Ada perawat, dokter, dokter gigi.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
Sehingga menjadi ciri khas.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
Sebab kalau rakyat lapar itu semuanya bisa dilakukan. Ini yang amat sangat penting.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
Itu harus menggerakkan banyak-banyak di area itu.
Sebenarnya kalau di tenis itu.
Kalau tidak salah sampai 2047 ya statusnya.

Ini dengan kehidupan gue yang sekarang.
Saya kira dari siapa pun ya yang kemarin sebelum Pilpres kami melihat ketiga calon capres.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

Atau telepon ke WhatsApp di +1 224 222 07.
Buat Piala Dunia saja kan buat ke depannya.
Salah satu penyesuaian yang Munsif lakukan saat berlari tanpa alas kaki adalah dengan memperpendek langkah atau cadence.
Sambil menunggu kerupuk mengering, kita juga harus memantau cuaca.
Kalau Anda memang tidak sanggup untuk membayar,
Tempat makan yang berdiri sejak 2007 ini menghidangkan sekitar 90 jenis makanan khas Sunda.
Berarti ini rencananya, ini kan belum ada keputusan final ya dari timnas sendiri.
Namun menjelang musim penghujan, petani pun akan bersiap untuk menanami lahannya dengan tanaman padi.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
Selamat malam Mbak Mevri, Alhamdulillah sehat semuanya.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
Enggak, pemerintah mesti dikritik.
Ini kan dikeluarkan dari orang-orang yang mengaku.
Tapi gue pengen lah dia terpapar balap kayak nonton gitu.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
Yang kedua monitoring, jadi petani bisa monitoring dengan CCTV di kebun, bisa ngecek kebun di mana saja.
Nah, puskesmas itu kita upayakan untuk menyaring siapa yang harus berobat dan melahirkan di rumah sakit.
Setiap 10 menit aduk-aduk gula semut agar tidak menggumpal satu sama lain.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kepala Lembaga Biologi Molekuler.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
Apalagi kan setelah pasca pandemi banyak sekali event tidak hanya di Seoul.
Kenapa kita mikirin omongan orang yang kenal aja?
Provinsi. Layanannya juga lebih tingkat tertentu.
Dengan suhu 200 derajat Celcius selama kurang lebih 3,5 menit.
Nanti juga Anda satu set gitu akan mendapatkan remote-nya juga, ada tombol menu, kemudian pilih pencarian saluran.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
Berkaitan hubungan dengan kampung saya.
Tak ketinggalan berbagai bumbu dan sambal.
Mungkin lu ada masukan lain sama tanggapan lu tentang, atau mungkin tanggapan lu deh tentang rookie combine.
Kemudian melihat dan mengamati dua hal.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
Peace Generation kemudian semakin berkembang menjadi sebuah gerakan sosial.
Tidak semua data pertahanan yang harus dibuka di forum debat adalah rahasia.
Begitu tiba, ikan ditimbang terlebih dahulu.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
Itu tidak bisa migrasi ke 3 kilo.
Amoy-amoy kecil ini sudah menunggu sedari pagi.
Kalau jumlah pembagian itu sangat tidak wajar, ya itu harus disita.
Dia adalah mantan pebalap nasional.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
Tapi pertanyaan saya berarti dari Mas Gibran tidak akan mengkoreksi ataupun tidak akan memperbaiki program ekonominya Pak Jokowi ya?
Di mana itu kita dituntut untuk bisa berinovasi dan menciptakan hal-hal baru sehingga kita bisa tetap bertahan.
Anda bisa punya pilihan untuk tinggal bersama warga lokal dengan harga hunian yang murah, namun dekat dengan pusat kota, khususnya Jalan Malioboro.
Balik lagi pada data yang sama.
Dengan tradisi gebuk ende yang dilakukan masyarakat Seraya Karangasem saat memohon hujan.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Wih, geter ya setiap ada mobil lewat nih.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
Supaya bisa menciptakan lapangan pekerjaan sehingga kita punya solusi terkait dengan sekarang banyak industri yang mulai memakai teknologi.
Berpengaruh terhadap pengendalian kendaraan.
Nanti data data itu akan dipaparkan di angketnya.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
Maka biaya kontrak rumah yang ideal buat dia itu maksimal hanya 10% atau setengahnya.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
Nah, dari 12 orang dipilih 7 ya buat berangkat ke Jepang tuh. Oke. Gokil gokil sih.
Menurut gue sama, tapi ketertarikan perempuan aja yang rada susah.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
Apakah ini bisa mendorong simpati publik untuk bisa kemudian mendorong suara di paslon nomor 3?
Baru-baru ini mengalami pelecehan seksual.
Saling balap-balapan ya kalau kita lihat, Bang Joshua, ini akselerasi vaksinasi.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
Nah, tentunya kita ingin bertanya tanya nih, bagaimana sih keriuhan di media sosial sendiri terkait hal tersebut? Apa betul?
Cuman mungkin ada sedikit tambahan gitu ya.
Kain tenun memiliki sejumlah fungsi dan peran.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
Jangan lupa kita punya proyek ibu kota negara.
Terus kok akhirnya di sm itu pas lagi tanda tangan kontrak 2 tahun sampai 2017 itu ya?
Tapi apakah ada pernyataan atau menyampaikan langsung ke pemerintah Indonesia terkait hal ini?
Kalau sampai terjadi full ground operation.
PJ Gubernur Papua Barat Daya Muhammad Musaad mengakui keindahan goa ini dengan stalaktit beraneka ukuran yang menghiasi langit-langit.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
Nah, karena Dewan Keamanan PBB ini macet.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
Ini perlu ada pengetatan pengawasan protokol kesehatan.
Lu guru besar lulusan mana kan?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
Untuk pindah memilih selambat-lambatnya 7 hari sebelum pemungutan suara.
Secara sistem, kemudian bagaimana penyiapan purna ke depannya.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
Atau dimanfaatkan untuk kebutuhan lain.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
Work really hard. You don't do something like kayak malas-malas gitu.
Nah, yang dihilir juga sama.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
Kita berharap Jawa Tengah segera menemukan kasus terakhir, tidak ada lagi kasus baru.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
Dinilai 100 juta rupiah.
Tapi memang untuk mendapatkan vaksin sangat mudah, begitu juga boosternya.
Agak geser ke kiri atau ke kanan.
Ada lembaga-lembaga negara yang dibentuk undang-undang.
Satu hal lagi bahwa tahun lalu belum ada vaksinasi.
Beras ini dianggap mampu mengurangi plak arteri.
Ya ini padahal kemarin udah di Madura itu udah dijahit, nggak taunya sampai sini rusak lagi.
Fisik prima wajib dimiliki petugas lapangan yang melakukan aktivitas bongkar muat.
Masing-masing 9 lembar daun pandan.
Bahkan dia kasih contoh untuk.
Salah satu tempat cantik di Kecamatan Sukamakmur adalah Situ Rawagede.
untuk asas-asas ini, karena kedua-duanya disalahpahami.
Saling merasa menjadi pihak yang kemudian dianggap sebagai tersangka dalam tanda kutip dalam konteks karakter toksik ini.
Sementara untuk eclair menggunakan coklat masak.
Nah, penutupnya Hakim Daniel yang biasanya tenang.
Titik terendahnya di badminton tuh yang waktu aku mau pensiun.
Menjadi penopang perekonomian warga desa Sekip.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
Sehingga hadir predatory pricing, harganya murah-murah, nggak masuk akal. Yang pasti produk-produknya tidak mungkin dikompetisikan oleh UMKM ya, tidak bisa dilawan harga-harga seperti itu.
Dari 14 vaksin program masih diimpor.
Belum bisa menyampaikan sekarang persentasenya berapa.
Yang menyatakan berusia paling rendah 40 tahun.
Maskapai penerbangan berupaya untuk mengeluarkan semua orang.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
Agar tetap berhati-hati saat berada di transportasi publik seperti remok dan tuk-tuk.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
Kereta ini memiliki layanan makanan dan minuman gratis bagi penumpang.
Sebelum ia digandeng petugas pengadilan.
Nah, ini sebetulnya kalau misal bedanya dengan baseball itu apa sih, Mas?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
Lebih nikmat lagi jika disajikan dengan nasi hangat bertabur bawang goreng dan sambal varian rasa.
Uang adalah akar segala kejahatan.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
Beberapa 5 tahun yang lalu, beberapa pasien itu memang mendatangi ke rumah sakit ini.
Tapi kebetulan filmnya itu sendiri.
Saya kasih contoh misalnya, dengan kenaikan bunga simpanan berarti ada kenaikan bunga deposito.
Rest area fungsional kilometer 439A Jalan Tol Semarang Solo di Lemahireng, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah mulai dibuka.
Ditjen Pajak menyebut aturan pengenaan pajak ini bukan aturan baru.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
Kita akan kocok, kita akan campurkan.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
Anda bisa berlindung di bawah meja dan apabila tidak ada tempat berlindung, bergeraklah menuju dinding bagian dalam atau samping furniture yang posisinya rendah.
Yang merupakan wujud mantra atau doa yang dipanjatkan kepada Yang Maha Kuasa.
Asep Edi Suheri yang sekarang jadi.
Ini total cost yang diperkirakan di wilayah Pantura.
Ada AP, kemudian JN.
Tapi apakah tahun ini juga kembali karena mengingat pembatasan COVID ini sudah dilonggarkan.
Saya mengutip data dari Kemdikbud dan Kemenkes gitu, minggu yang lalu ya.
Tetapi mari kita meminimalisir dampak negatifnya.
Agar sampai hari H tanggal 14 Februari nanti tidak ada lagi pemilih yang tidak memberikan hak pilih.
Saya bahas, belum ada urgensi ekonominya untuk mengeluarkan bansos pada bulan Februari.
Klub yakni Arema dan PSIS copot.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
termasuk india pakistan indonesia dan filipina
Kemudian lalu saudara mengambil posisi.
Biar kalau mau serius udah 9 aja, soalnya pasti gini gini gini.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
Namun, tingkat PTSD mengalami peningkatan dan Komisi Kerajaan untuk Bunuh Diri Veteran dan Pertahanan kembali menarik perhatian terhadap kondisi ini.
Waktu aku udah di klub Gresik sebelum ke Djarum.
Nah, kalau sentimen murni, kalau kita sebutnya sentimen murni itu adalah sentimen yang memang
Hingga 14 Mei, Kementerian Kesehatan Gaza mencatat.
Yang bikin onar, yang melakukan pelanggaran hukum.
Roster adalah material bangunan yang juga dikenal sebagai ventilation block.
Bahwa bukan untuk uang administrasi, tapi uang untuk membeli koper sebagai wadah uang.
Penerapan 3M adalah syarat mutlak yang harus dilakukan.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
Namun pada 2018, akses ke pipa tersebut dihentikan tanpa penjelasan.
Misal, minggu ini adalah 500 kalori.
Ia telah mengalami penggodaan-penggodaan setan.
Ini yang paling sering tidak dilakukan oleh pengemudi yang ada di Indonesia. Kenapa?
Membuat pengunjung tertarik untuk datang.
Baik, kami berikan kesempatan terakhir untuk Capres nomor urut 3.
Kebijakan ini akan berlaku mulai Juli mendatang.
Kalau tidak ada pengubahan sistem distribusi untuk gas 3 kilo itu.
Dengan adanya capaian vaksinasi yang melebihi target.
Pada hari biasa antara Senin hingga Jumat.
Sehingga kalau peningkatan ataupun akselerasi dari pemberian vaksin ini juga bisa terlaksana, ya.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
Termasuk ke mal, termasuk ke pusat perbelanjaan, termasuk juga ke tempat wisata.
Apakah mungkin terlalu banyak barang-barang yang sudah expired?
Sampai sekarang tidak pernah tutup, jadi terus menerus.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
Apakah variable ini bisa dijadikan salah satu urgensi sehingga bansos digelontorkan di awal tahun ini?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
Sebenarnya dari sudut pandang Anda.
Artinya, Sagittarius A memiliki gravitasi yang sangat besar.
Cuman yang gue agak concern sih di minute playing ya mungkin nanti ya.
Untuk menunjukkan misalnya bahwa yang satu lebih tenang atau yang satu lebih berpengalaman lah.
Seperti makanan atau minuman yang mengandung pedas, coklat, kafein, alkohol, dan makanan berlemak.
Ada kemungkinan buat bisa gitu bertanding?
Tikus ini harus dipisahkan untuk mencegah menularkan penyakit.
Bagaimana mewujudkan parpol yang sesuai dengan kehendak rakyat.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
Nah, ini adalah rutinitas para calon anggota Paskibraka tahun 2022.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
Biasanya kan kita maksimum 2 ya.
Pasar-pasar di sekitar tempat saya tinggal di sini sudah penuh dengan ibu-ibu yang berbelanja.
Yakni 58 miliar rupiah.
Bahwa kemudian saya punya hubungan baik juga.
Yang dipicu oleh kematian mencurigakan Mahsa Jina Amini dalam tahanan pada tahun 2022 yang ditangkap karena tidak mengenakan jilbab dengan benar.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
Kita punya cita-cita dari 8 FIFA Matchday kan kita sudah sepakat 7 untuk memperbaiki ranking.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
Maukah kita pergi ke sana? Anda boleh dapat jawab sendiri.
Atau tempat mencetak yang namanya dicetak kan di gergaji, dipahat, dipaku itu dicetak gitu.
Atau ini prototipe saja atau nanti kemudian hari bisa direplicate di tempat lain?
Menurut para pekerja di pemerintahan Kota Cirebon, peristiwa ini terjadi berbarengan dengan turunnya hujan. Oh iya, masih banyak burungnya
Sebelumnya polisi tak butuh waktu lama mengidentifikasi kedua pelaku aksi bom bunuh diri.
Tentang aktivitas Gunung Merapi yang sebenarnya sulit untuk diprediksi oleh.
Saya pernah diwawancara bisa jadi neraka di Cikampek ini. Benar-benar berhenti.
Untuk mereka dalam cara yang paling ideal.
Mulai dari ular, kura-kura, kodok, bunglon, tokek, hingga berbagai macam kadal.
Menggunakan kompres dingin pada mata bisa digunakan es batu yang dibungkus kain bersih, timun, teh kantong,
Tapi kalau raket tuh ada jenisnya gitu juga nggak sih, Dila?
Nah, waktu itu disuruh oleh Sultan Agung untuk menyerang tentara VOC ke Batavia.
Kita melihat bahwa ini ada satu.
Membuat Samin menjadi patron masyarakat petani desa yang kuat hingga saat ini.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
Kita tinggal menghubungi landlord untuk melakukan semua hal hal yang terkait dengan tadi.
Ide penyajian dengan cara dibakar di dalam daun pisang merupakan ide dari sang kakak.
Padahal saya katakan itu alat bantu kecurangan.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
Sebelumnya, jadi dulu waktu Cibutet itu pisah sama Mas Kedeng, Mas Nova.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
Semuanya kemudian diulek secara dadakan.
Ini memberikan usaha pada justru.
Ada rame-rame ribut terus tidur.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
Orang tua mereka pun berharap mereka berempat menjadi insan yang berprestasi.
Jadi dari data yang dihimpun oleh cnnindonesia.com, bagi Anda yang masih menggunakan TV analog, Anda dapat menyaksikan siaran TV digital dengan menggunakan dua tambahan perangkat baru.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

Sebenarnya kesempatan juga sih untuk kalian yang masih di bawah tanggung jawab orang tua.
Khususnya bagi orang yang hidupnya bergantung pada obat-obatan tersebut.
Malah investasi di Indonesia lebih banyak yang padat modal daripada yang padat karya.
Presiden percaya kita nggak akan lakukan itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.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
Dapat dihilangkan dengan olahraga teratur.
Seperti gula pasir, gula merah, dan sirup jagung.
Salah satu cara yang paling murah untuk memperlambat myopia adalah outdoor activity.
Ada Partai Nasdem, Partai PKS, dan juga Demokrat solid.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

Yang di Freeport ya, bukan perusahaan batubara, tapi di tambang bawah tanah mereka udah menggunakan truk listrik.
Selain itu, mengenalkan penyebaran Islam di Palembang oleh
Untuk melakukan pendidikan di luar negeri.
Apalagi konteksnya adalah Australia dan Indonesia gitu.
Meski sejumlah aturan mengizinkan warga asing masuk Indonesia.
Sehingga ini adalah isu dari karakteristik zat itu sendiri gitu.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
Atau sama atau mungkin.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
Sayangnya gambaran tempat wisata kita.
Kemudian berapa bahan bakarnya.
Masuk ini pesan-pesannya nih. Kan?
Pelantikan 7 anggota Komwasjak ini terdiri dari ketua merangkap sebagai anggota, yaitu Amin Sunaryadi.
Merupakan sebuah konsepsi dari ayat di Al-Quran.
Tempat latihannya luas kan tuh.
Produktivitas lahannya pun terjaga.
Hingga serabi kekinian dengan topping keju dan sosis.
Kalau hujan terus sih enggak, cuman kalau pas lagi agak gerimis gitu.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
Ini juga dibuat dapur umum.
Tidur di dalam mobil saat telah berkendara sudah lazim dilakukan saat beristirahat di rest area.
Ini kurang lebih kapasitasnya sekitar 4 sampai 60 orang ini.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
Mengulas prinsip-prinsip surgawinya.
Kemudian juga tidak sehatnya ekosistem BUMN sendiri.
Kerja buat itu ya kalau berarti ya sekarang ya?
Nggak memenuhi komitmen untuk balik ke Indonesia.
Nah, Rambo ini ada dua motif berbeda ya. Ini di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
Saya masih melihat seremonial aja sih.
Ada hal yang ingin kami konfirmasi terkait dengan pelaku.
Krisis ini paling terasa di New South Wales, Tasmania, dan Queensland.
Namun ini yang menjadi kewaspadaan kita mestinya ya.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
Oke, baik. Terima kasih sekali Mbak Mira Sumirat, Presiden Asosiasi Pekerja Indonesia atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore ini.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
Meski umat muslim di Dusun Kecicang Islam berasal dari suku Sasak Lombok, Nusa Tenggara Barat,
Utang bersejarah itu ditahan selama kebakaran semak musim panas hitam 2020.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
Urusan beras tolong dilihat betul.
Dari 65,7 juta pemilih di Filipina waktu pemilu 2022.
Menyingkirkan dulu ke ROW kendaraan berat apabila terjadi mogok.
Bahwa saya akan jadi pejuang perdamaian.
Lantaran itu juga memerlukan bandwidth yang besar.
Badai cedera yang diakibatkan oleh persiapan fisik yang tidak maksimal.
Yubelius menggunakan ikan tuna sebagai bahan baku ikan asap.
Masalah finansial kerap menjadi kendala untuk dapat menyesuaikan diri dengan lingkungan pertemanan atau mengikuti tren yang ada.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
Ada energi lain yang mungkin bisa.
Sehingga memang di sini kalau kita lihat dari sisi projectionnya sendiri ya, The Fed memberikan ataupun merevisi beberapa indikator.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
Kemudian barang bukti yang sudah diamankan sementara ini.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
Ada beberapa titik waspada yang harus kita lihat.
Pemerintah mulai membahas dan memasukkan program-program baru dari presiden dan wakil presiden terpilih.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
Selain karena cinta dengan hewan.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
Masih di CNN Indonesia Tech News, kalau kita lagi nonton film ada dua indera yang sering digunakan, yaitu penglihatan dan juga pendengaran.
Bilang, "Oke, boleh." Karena waktu itu peringkat aku itu 30-an.
Hanya satu kali saja digunakan.
Namun juga digelar untuk pemilu legislatif.
Dari sejak di stop semua aja tuh.
Bagaimana kerukunan antar umat beragama masih terus dijaga di Kampung Pulo.
Jika tidak berlebihan, serta diimbangi dengan nutrisi lainnya.
Salah satu pemain nasional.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
Diikuti oleh curah hujan ekstrim dan banjir bandang.
Dijamin bikin puas tanpa menguras kantong.
Banyak atlet yang cedera dan seolah-olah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
Kebetulan barangnya pun dilempar ke Lampung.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
Itu dulu yang dari dulu kita targetin dan itu sudah mau terjadi sebenarnya di tahun 2020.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
Jumlah wisatawan dari Indonesia.
Di 15 provinsi di Indonesia periode tahun 2004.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
Boy group asal Irlandia tersebut bakal mengunjungi Jakarta dan Kota Bandung.
Untuk menangani kasus yang sedemikian serius tidak cukup dengan KUHP.
Siswa dibuat duduk melingkar agar bisa mendapatkan pandangan yang lebih luas.
Kalau assalamualaikum bahasa Arab.
Pekerja bisa melakukan work from home selama 2 hari usai libur Lebaran.
Ada super youth, ada youth, junior, senior, ada 4.
Infrastrukturnya adalah dengan mengakreditasi seluruh pelayanan kesehatan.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
Dua catatan itu yang menurut saya perlu didalami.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
Menurut saya materi materi pemainnya cukup bagus ya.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
Selanjutnya kita beranjak kepada Keluaran 20 ayat 13.
Maka Anda bisa menambah lagi asuransi kesehatan swasta.
berarti emang titik terendahnya pas itu ya berarti ya karir kamu ya
Orang luar kan roti, salad, pasti nutrisinya kan. Nah, itu.
Ini adalah istilah YOLO juga nih, Mbak, mungkin masih asing buat sebagian orang. Nah.
Sejumlah sarana dan prasarana seperti lantai dan dinding kelas terlihat rusak.
Yang paling enak antara di Singkawang ini tempatnya di sini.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
Menurut dia ya, tapi kan nggak nabrak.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
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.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
Nggak semua orang, tapi memang ada beberapa orang yang seperti itu.
Bahkan keluarga mereka sampai pindah ke kota Solo.
Sanitizer itu menjadi juga sangat bermanfaat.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
Hal ini sekaligus mengedukasi warga dalam menanam dan memelihara tanaman anggur hingga bisa berbuah.
Sektor-sektor syariah gitu, kayak perbankan syariah tuh.
Pasar umum lalu ada jamunya, kalau ini memang didominasi oleh jamu.
Kecuali bagi mereka yang sedang menjalankan terapi dan dalam pengawasan dokter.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
Sementara itu, minyak dengan asam minyak tak jenuh ganda memiliki kandungan yang baik.
Nggak apa-apa kok Bu, anak ibu nggak apa-apa.
Nah, itu statusnya tuh tetap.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
Target ketika lu suka basket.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
Kemampuan membatik Mbah Sum didapat secara turun-temurun dari keluarga.
Tanpa menunjukkan raut wajah kepanasan ataupun kesakitan.
Istilahnya gajinya lebih kecil dari Westbrook gitu.
Emang sekolah lu yang nawarin dulu, nih gue ada pemain nih Sultan gitu, beasiswa atau gimana sih?
Serius dan tegas, seperti itulah sosok Kopral II Mudasir.
Ungkapan senada dilontarkan Awang Darmawan, pengamat komunikasi politik Universitas Surabaya.
Migran regional yang disusun oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Nah, ini bisa dilingkan dengan apa yang diserap dari masyarakat.
Atau tidak berdampak terhadap evakuasi jamaah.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
Ya film itu adalah jendela dunia gitu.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
Yang paling penting adalah menjaga pola makan yang baik.
Emang dia emang IQ nya tinggi aja gitu.
Ya mungkin kalau terlalu lama bisa, karena ini saya kan cuma 5 putaran aja.
Menuju masyarakat sehat, cerdas, manusiawi.
Mungkin saya yakin itu digali dari budaya bangsa Indonesia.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
Tapi ada beberapa poin yang menjadi.
Kalau yang lain itu masih ada perlindungan lah ya, topi, kacamata gitu masih ada.
Jika tiba di Muara Gembong pada pagi hari, kita bisa berbelanja hasil tambak segar.
Cuman yang salah satunya ada yang.
Pengembangan kompetensi itu baik.
Sementara pada anjing ada penyakit parvovirus.
Gue udah beliin mobil-mobilan, gue nontonin dia F1 dari kecil.
Panjang 3 meter itu diketahui pertama kali oleh seorang pegawai showroom yang melihat ada ular besar masuk ke bawah tangga tempat penyimpanan barang tak terpakai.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
Ya, biasanya sebenarnya kalau misalnya sebelum pandemi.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
Maka di bulan-bulan lain yang mungkin penghasilannya berlimpah.
Dalam daftar acara tahunannya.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
Tidak terekam saat terbang.
Buah jamblang juga dikenal sebagai duwet atau jambu keling.
Nyambung ya, dari main bola ke menembak ya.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
Tadi sampaikan, perusahaan-perusahaan udah mulai happening ya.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
Sama kalau udah saatnya kasih obat cacing, dikasih obat cacing juga.
Kalau kelompok Lampung ini memang murni pemetik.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
Agar permintaan Natal itu bisa tidak fantastis harganya. Kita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
Tetapi setelah sudut kemiringannya tercapai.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
Namun harus dibantu juga sama pemerintah daerah gitu.
Seneng lah kalau papanya juara atau apa, dia ya mungkin belum tahu lah itu juara atau apa.
Di mana masyarakat diminta untuk makan lebih sedikit dan lebih banyak bergerak.
Wah, kayak video asik juga nih gitu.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
Selain Kecicang Islam, masih ada tiga dusun lagi yang berada di bawah naungan Desa Bungaya Kangin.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
Nah, soal saksi fakta kami.
Mengaku dirinya jarang bertemu dengan anaknya.
Gitu kan. Untuk kemudian.
Kemudian ya mengoptimalkan potensi-potensi berdua untuk kemudian melanjutkan hubungan ini sehat secara mental.
Digitalisasi dalam dunia pendidikan memungkinkan pengajar dan pelajar dapat melakukan proses pembelajaran tanpa terbatas ruang dan waktu.
Sehingga akhirnya di laga terakhir yang menentukan kita tidak bisa lolos.
Alhamdulillah sih antusiasnya sangat ramai, Mas.
Mulai dari sebuah e-commerce, 2020 juga 92 juta data dari e-commerce.
Selain kondisi air dan kebersihan kolam.
Di antaranya atap masjidnya yang tanpa kubah merupakan ciri khas atap Masjid Jawa.
Kolonel Tek Sunu Eko Prasetyo mengungkapkan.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
Wanita berusia 64 tahun ini awalnya tidak menyadari dirinya terkena diabetes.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
Ini berarti Mimin mulai basket, suka basket dari kapan?
Tapi giliran reforma agraria yang janjinya sudah sejak 2014.
Nah, jika KPI melakukan verifikasi konten,
Inilah deretan fakta warga negara asing.
Potensinya lebih banyak gitu untuk pencapaian organisasi.
Bukan berasal dari penyedap makanan, melainkan asli dari air rebusan ayam tersebut. Ayamnya kan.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
apakah ini masih akan menjadi salah satu faktor yang akan menghambat pertumbuhan ekonomi ke depannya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
Tapi kadang-kadang mengandalkan berharap yang pembalap cewek aja tuh susah gitu.
Mereka menerapkan 0,4% bunga perharinya.
Terlebih kuliner tradisional ini memiliki cita rasa khas turun-temurun.
Bakso ini disajikan di atas nampan dengan lumuran cabai pedas dan taburan bawang goreng.
Selama ini juga ikut bergabung dengan timnya Coach Shin Tae-yong.
Akan mendapatkan nilai tertinggi.
Teman-teman petani membuat produk yang berkualitas, membuat produk dengan biaya rendah, membuat produk.
Kasus MERS ya, walaupun tidak banyak.
Lalu kalau kita bicara mengenai perkembangannya, program ini sendiri juga mengelontorkan dana yang terbaru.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
Keunikan dari masjid yang selesai dibangun pada 1933 silam ini.
Sebenarnya kalau kita lihat dari seluruh cabang keilmuan yang ada di dunia kedokteran, kita sudah punya semuanya.
Hampir dipasang di seluruh rumah-rumah.
Atau mengharmonisasikan hukum domestik.
Ayam goreng crispy berbalut sambal ini dipadukan dengan roti asal Perancis, croissant.
Dengan misalnya jumlah pemilih di Filipina yang mirip dengan kita 56% ya.
Biasanya madu dijadikan topping bubur gandum.
Nah, kalau Bungkus melihat squadnya nanti bagaimana sebaiknya yang kemudian kita bisa terus asah agar tadi pola permainannya bagus, penyelesaiannya juga bisa optimal gitu saat nanti melawan Irak di tanggal
Namun berbeda dengan baseball, olahraga softball menggunakan bola yang lebih besar.
Kalau kita kan tinggalnya dekat Kuta.
Tetap dunia ini tidak damai.
Pokoknya pernah BOC peringkat 2, terus Liga Mahasiswa yang di Bandung, yang di West Java regional peringkat 2 juga kan.
Sama Owi juga ini. Kan Owi udah nikah, harusnya dapat dispensasi pulang ke rumah. Iya, pulang ke rumah.
Betul. Jadi kalau yang tadi seperti hiu paus ini adalah elasmobranch yang tulang rawan itu.
Apakah ini juga berasal dari pengaruh partai pengusung paslon nomor urut 3 PDIP?
Tapi itu adalah bagian dari peradaban kota.
Saat ini saya sedang berada di RT 10 RW 2 Semanan Kalideres, Jakarta Barat.
Jalan sepanjang 300 meter dengan lebar 4,5 meter ini dijual pemerintah Kabupaten Deli Serdang pada tahun 2022 lalu seharga 1,6 miliar rupiah.
Nah, memang dari simulasi ini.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
Kemudian yang akan menerapkan kebijakan ini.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
Terus kelihatannya kan bagus nih.
Terima kasih Kabag Penum Ropenmas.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
Kalau dibilang atlet, nanti gimana masa depannya?
Kalau enggak dia Muslim tapi tidak menjalankan sholat ada juga gitu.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
Ya, begitu juga yang terjadi saat ini.
Tetapi saya tidak yakin gitu kan.
Seperti di Muslim ketika ada Maulid, ketika ada Hari Raya Idul Fitri.
Saat ini telah menerapkan sejumlah aturan.
Perjalanan menuju Wundi membutuhkan waktu sekitar 1 jam dengan kapal cepat.
Seperti terlalu dekat dan lama menatap layar TV, laptop, atau handphone, begadang, hingga pola makan yang tidak sehat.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
Baik Pak Anies maupun Cak Imin itu ya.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
Bagaimana Anda melihat saat ini aspek-aspek pembentuk APBN kita seperti rasio utang, kemudian defisit anggaran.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
Periode 2021 hingga 2022 menunjukkan Indonesia menduduki posisi ke-6 negara dengan konsumsi gula terbesar di dunia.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
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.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
Seperti yang ada di stasiun LRT Harjamukti Cibubur, Jawa Barat.
Orang Israel, dan saya membayangkan.
Menurut lo ke Kiev dulu atau ke Rusia dulu ya sebaiknya?
Selain itu, perlu adanya kerjasama dari masyarakat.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
Menurut masyarakat sekitar, dahulu saat harga beras tak terjangkau, mereka berinisiatif mencampurnya dengan singkong.
Serta latihan untuk meningkatkan kekuatan otot kaki dan otot inti tubuh.
Akan dibuka bagi wisatawan mancanegara pada 14 Oktober mendatang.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
Hingga saat ini warga secara mandiri membantu evakuasi warga lainnya yang masih terjebak banjir.
Tetap terjaga sehingga dapat menjalankan ibadah haji secara khusyuk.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
Semua penontonnya lewat pakai mobil. Ah.
Kalau tidak diberesin sampai kapan pun.

Terbang menggunakan paralayang tetap harus memperhatikan persyaratan, salah satunya kondisi cuaca.
Nge-gym sama makan banyak lah, selesai lah.
Untuk pitcher atau pelempar, biasanya akan melakukan lemparan bola secara melambung dan pelan.
Saya pikirnya seperti ini, Mbak Monika.
Kalau mereka nggak mau, ya sebaiknya ditutup gitu.
Mengacu ke lawan politiknya atau ke siapa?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
Mas, aku mau tanya nih ya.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
Udahlah ya, liputan kuliner saya di Bogor kali ini udah penuh banget nih perut saya.
Itu tahun lalu, Mas, peningkatannya itu tahun 2021, data yang saya ada kan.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
Berani atau enggak, ini problemnya gitu.
Yang itu menurut kami juga sudah cukup terlampau lama begitu ya. Sedangkan bukti-bukti yang kami ajukan ke dalam MK
Bahkan ada demonstrasi dari pegawai Angkasa Pura, Pak, menolak kebijakan itu.
Uang itu kepada negara. Kenapa? Negara sangat membutuhkan. Gitu kan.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
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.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
Kalau Mbak Prita punya waktu luang untuk banyak sekali topik-topik menarik lainnya.
Diumumkan setiap minggu tanpa harus menunggu aturan teknisnya terbit.
Yang mana saya belum pernah melakukannya gitu.
Tetapi berdasarkan pertimbangan sepak bola yang saya tahu, Jepang di atas semuanya gitu.
Kalau terkait dengan itu, apa kebijakan yang perlu ditempuh pemerintah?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
Selain harus dicuci bersih sebelum digunakan.
Seru sih, bakal seru ya, Bu, tahun depan ya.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
Apa yang membuat ini menjadi perhatian khusus dari guru besar IPB kita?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
Pastikan tidak dibantu dengan utang konsumtif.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
Tahun ini masih relatif tinggi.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
Membuat buka puasa bersama atau bukber nantinya sudah bisa dilakukan.
Kita akan nanti memberikan pelatihan kepada para guru olahraga.
Untuk kasih makan kuda yang ada di sini.
Puskesmas Kebon Sirih menjadi salah satu lokasi vaksinasi COVID-19 di Jakarta.
Tujuannya apa sih sebenarnya? Karena hanya di satu daerah ini.
Gue masih bisa dipakai di posisi 4 gitu.
Pemerintahan dari dalam dan luar negeri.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
Sekarang kan kita kalau bicara jambore supporter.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
Pada hidangan pembuka juga disajikan mukouzuke dengan aneka sashimi ikan musiman.
Dari bola, olahraga permainan gitu kan.
Pemesanan dan pembayaran menjadi lebih mudah dan cepat.
Beberapa kali tembakannya Prastawa saat itu tuh pemecah kebuntuan.
Sekarang udah ada AC, terus pakai Jaklingko harganya masih 0 rupiah.
Sebagai bidan dan ibu rumah tangga dengan seimbang.
Kita kan holiday-nya kan tidak terlalu panjang juga ya. Karena.
Adalah salah satu kegagalan utama yang mereka temukan.
Kalau lokal misalnya harus ada persyaratan tentang halal misalnya.
Selamat siang Pak Joko. Nah, di suasana Lebaran kali ini tentunya ada yang berbeda begitu ya Pak dari 2 tahun sebelumnya.
Nggak perlu mikir cepat, jadi lebih santai.
Bisa menciptakan budaya sepak bola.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
Katanya tuh dulu juga gue diajak ke Ancol.
Soalnya dari tadi pas lagi kan kita sempet delay juga nih ngobrol ini kan.
Lebih dari 2 tahun tersangka tidak lagi aktif berkegiatan di kampus dan lebih banyak di Jakarta.
yang anaknya menderita cerebral palsy.
Nah, semua yang kita lakukan ini memang berdasarkan tadi.
Kemudian sebenarnya juga menjadi daya tarik dari Pantai Tanjung Setia yang menjadi venue.
Ya pastinya emang harus supaya ya tetap rapi lah.
Hingga masyarakat di taman-taman kota.
2 detik, 3 detik aja.
Doni berharap pinjaman yang diberikan bisa dikaji secara bijak dan diimplementasikan secara teratur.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
Untuk diolah menjadi hidangan, daging tepek harus direbus dulu hingga mengambang.
Apakah sekarang kita runtuh nih kalau nggak ada perpunya?
Antara Islam dengan Hindu.
Halo pemirsa, sudah ada yang punya uang Rp75.000 ini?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
Ataupun di divisi cybercrime inilah yang menangani ini secara langsung.
Bagaimana Anda melihat hal ini sebagai salah satu solusi untuk win-win solution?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
Lu berarti di PPOP itu istilahnya ada dapat potongan harga per semester kah atau gimana sih?
Ya, manajer kita di sini kan. Next year.
Warga yang dirugikan, ada puluhan ribu orang.
Penguncian wilayah atau lockdown di sejumlah lokasi di ibu kota Beijing akan
Bagi anak-anak yang berperilaku tidak baik untuk katakanlah mendapatkan peringanan hukuman, untuk mendapatkan perlakuan yang lebih manusiawi.
Nah, Kevin ini dititipkan di hotel hewan yang khusus hanya menerima hewan reptil saja.
Yang kala itu menjadi salah satu tempat lalu lalangnya masyarakat hingga pendatang.
Ia tergiur dan percaya karena ditunjukkan bukti profit dan balik modal kurang lebih dalam 6 bulan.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
Gubernur Bali I Wayan Koster Minggu sore mengatakan,
Ada usaha, ada hasil yang diraih nantinya.
Target penjualan sampai 260 miliar yang harus ditargetkan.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
Bagaimana Pak ke depannya untuk memberikan kepastian harga sehingga masyarakat tidak panik?
Ini 23 udah lumayan gede nih ya.
Jika sebelumnya selalu diwarnai dengan nuansa Timur Tengah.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
Banyak keputusan-keputusan krusial gitu dan strategis di organisasi ini juga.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
Agar tidak mencemarkan tubuh mereka dengan nafsu daging.
Meski belum bisa dipastikan sejak kapan tradisi mengkonsumsi takjil ini muncul di Indonesia.
Berapa ya kira-kira tinggi badan ideal laki-laki dan perempuan di Indonesia?
Di Komisi 3 BNN, kemudian Polri.
Nah, kali ini saya menggunakan air ledeng untuk dimasak dan tentunya akan dikonsumsi.
Itu adalah mereka yang mungkin berjiwa lebih free ya, lebih lepas.
Dengan komunitas yang tidak muslim begitu.
Tapi kalau aslinya ini kalau di Indonesia, Mas Julfi ini tinggalnya di mana?
Mungkin ada petenis-petenis muda yang nonton nih ya.
Menyembunyikan namanya dari pemberitaan media.
Harga ini juga disampaikan oleh Bapak Presiden gitu.
Bagi pengunjung yang tak bisa berenang, jangan khawatir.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
Australian juga ada di situ.
Air kelapa dengan kandungan kalium atau potasium yang tinggi dapat merehidrasi tubuh dengan cepat.
Yang memiliki jejaring sampai ke tingkat bawah.
Penyerapannya pun juga diklaim sudah bagus begitu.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
Ya kan, swab mereka secara berkala, demikian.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
Desa Sekip tidak pernah berhenti memproduksi sate.
Masa uji coba tersebut dibagi menjadi dua tahap, yakni tahap pertama pada 12 hingga 26 Juli dan 27 Juli hingga 15 Agustus untuk tahap kedua.
Ini tentunya menambah ya keyakinan orang tua untuk kemudian proses pembelajaran tatap muka ini semakin bisa untuk dilakukan.
Bang Rizal. Menarik, menarik, menarik.
Namun jenis pasir yang digunakan tidak boleh sembarangan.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
Tapi karena sudah ada BSSN yang juga punya kewenangan, saya akan langsung ke BSSN.
Ini dia tikus putih dan mencit.
Tetapi lebih dari 60% dari korban-korban tersebut adalah perempuan dan anak-anak.
Jika jumlahnya sudah 100 helai ke atas, maka sudah harus diobati dan jangan sampai terlambat ditangani.
Katanya bisa, sepertinya bisa.
Terjadi di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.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
Ujung sabit yang saya gunakan tidak kunjung bisa memotong limbah ban ini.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
Langsung saja kita pesan.
Di tembok ya, di dinding itu bisa kita kasih koleksi-koleksi berharga.
Serius jadi pembalap gitu ya. Iya.
Siaran dan pelayanan audio kami terus-menerus dikompilasi. Terima kasih banyak untuk yang sudah menyampaikan dan masih terbuka bagi Anda semua.
handphone kan belum bisa main game ya belum ada game e sport segala macam
Ini kan sama Astra Shalma, pertama gelar juara WTA 2,5.
Kenyamanannya untuk para wisatawan, karena Bali ini merupakan salah satu destinasi pariwisata dunia yang sudah terkenal.
Skill nggak bohong lah, masih jago. Cuma ya pasti kan fisik ketinggalan kan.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
Inovasi, pembelajaran inovatif untuk ngajarin perdamaian.
Nah, itu saya kira jangka panjang yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Udah berbagi ilmu tentang kesehatan kesehatan kulit, terutama akibat sinar UV.
Dan sekarang aja terasa sekali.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
Agar biarlah itu akan boleh dapat menolong setiap pendengar kami untuk berani mengambil keputusan.
Toksik itu kan dalam konteks bermasalah.
Sementara di sebelah kirinya juga ada cave juga.
Laporan dari masa lockdown ini menunjukkan.
Kemudian kedua, memiliki nilai efikasi dan efektivitas yang cukup baik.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
Pak Prabowo untuk memilih cawapresnya.
BP POM juga harus mendukung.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
Nampaknya memang dilakukan pelaku untuk mengelabui atau bisa dikatakan membuyarkan.
Suatu saat nanti kamu akan ketemu penyanyi yang pas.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
Sekiranya spot mereka untuk menonton di mana, untuk siapa atlet-atlet Indonesia yang populer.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
Perdana Menteri Jepang Fumio Kishida memuji para staf Japan Airlines.
Sebenarnya balik lagi kan ya emang kita kan gimana ya, kita pertandingan itu kan refleksi dari latihan kan.
Pasti vaksinnya sama karena jenis pembuatannya sama.
Beras putih, beras merah, beras coklat, hingga beras hitam.
Apa itu karakter-karakter damai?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
Bersifat benar dan adil. Amin.
Untuk mengetahui bagaimana rasanya tinggal di berbagai komunitas di seluruh negeri.
Apakah sama sehatnya dengan burger yang saya makan tadi?
Nah, sering kali yang kemarin disampaikan oleh Pak Menkes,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
Makanan dan Ya, makanan dan juga suhu ya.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
Sehari berapa kali nih kok dia dikasih makan? Berapa banyak juga?
Pasar ini termasuk pasar legendaris di Kota Pahlawan.
Bentuk guru terhadap apa yang saya lakukan sekarang itu.
Meski pesanan dari laboratorium menurun selama masa pandemi, sejumlah lembaga penelitian masih menggunakan tikus sebagai salah satu media penelitian mereka. Udah, masih makan ya? Masih makan ya?
Salah satu pelanggan mengaku antusias dengan adanya inovasi dari makanan favoritnya.
Kita tidak bisa sendiri, mesti bareng-bareng dengan stakeholders ya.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
Tapi lalu jalan-jalan ke Malioboro, ke objek turisme di sekitarnya itu kan luar biasa.
Jalur yang dilewati adalah laut dan Sungai Citarum.
Tapi saya mengatakan karena saya tidak menemukan alasan secara ekonomi untuk mengeluarkan bansos dadakan.
Namun yang jelas, dukungan saja tidak akan menyelesaikan masalah mendasar.
Memperlancar atau mengurai kepadatan di transportasi laut dan juga dengan transportasi udara?
Perubahan tersebut saat ini sedang diuji coba oleh personel pengiriman Australia Post di enam lokasi.
Tapi itu di Buana Sport itu sampai lulus sma atau gimana tuh kak?
Tentang paduan penerapan protokol kesehatan ibadah bulan Ramadan dan Idul Fitri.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
Pada waktu itu saya sampaikan bahwa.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
Pertimbangan budaya merupakan alasan rendahnya laporan tersebut.
Ketika turun maka impor semakin lama semakin besar.
Bangunannya sendiri emang paling luas sendiri, dan untuk bangunan yang lain kan kita bikin kayak tembok biasa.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
Mas Reza, menanggapi kasus di Serpong, selain ada kasus di Goa dan yang terbaru ada juga di Makassar.
Ya namanya pemain jago, kita tuh susah banget lah buat ngentiin gitu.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
Nah, caranya seperti apa? Yang pasti pastikan Anda memiliki set top boxnya terlebih dahulu ya.
Lebih dari 100 miliar.
Kalau bicara vaksinasi, Bu Dewi, bagaimana dengan vaksinasi?
Gitu kan, yang Dokter Dante yang harus juga dicamkan.
Saya yakin hal-hal seperti ini akan terus terjadi berulang.
Sedangkan kepala kokenci berbentuk kepingan logam dengan sedikit bulu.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
Tidak bertemu dengan teman, guru.
Sepatu sapi, terus kalung sapi dulu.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
Untuk mengeluarkan sebuah resolusi yang dapat menghentikan kekerasan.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
Selain laser, jenis perawatan berikutnya adalah microstamping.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
minyak kacang tanah, dan canola oil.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
Saya kira kita akan tetap ya.
Ataupun impor, namun juga menggunakan bahan-bahan lokal.
Kakak kan berarti baru lulus SMA baru main istilahnya cukup menuju ke high level game lah di divisi itu ya kak ya.
Vaksinasi PCV bertujuan untuk menekan angka kesakitan dan kematian bayi akibat menderita pneumonia.
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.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
Kecuali ada hal-hal spesifik yang kami juga sudah mengajukan kepada Kementerian Saudi.
Bentrok antara warga yang menolak digusur dan aparat keamanan pun pecah.
Setelah sebelumnya sempat kritis beberapa hari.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
Tapi ke Jakarta kan gak jauh juga kan?
Di hari Jumat, hari kerja terakhir, saya mau katakan perhatikan halamannya saja ini sama persis ya.
Itu sangat penting sekali, Mbak, karena untuk meningkatkan imunitas tahan tubuh juga daya tahan tubuh.
Tradisi ruwahan ini dilakukan secara bersamaan di keempat templek saat maghrib.
Memperbaiki kualitas jasanya agar semakin mudah untuk dipasarkan.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Nah, itu kuliah pilihan kalau menembak.
Tapi sebelumnya udah tahu kan kalau Tera itu atlet kan?
Atau semacam menanamkan, menyuntikkan vaksin kekebalan mental dengan cara keluar dari echo chamber itu dengan mengkomparasikan satu informasi dengan informasi dari kandidat-kandidat lain gitu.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
Arahkan mobil Anda ke kiri bahu jalan untuk segera berhenti.
Meski begitu, pria berusia 29 tahun ini masih sanggup menyelesaikan lomba full maraton dengan kaki telanjang.
Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri?
Sejak 2007, beberapa komunitas Kenchi.
Hanya memang tentunya pemerintah Saudi mempertimbangkan juga perkembangan penanganan COVID di berbagai negara.
Anda masih menyaksikan program spesial CNN Indonesia Newscast.
Lebih dari 200 murid perempuan.
Korlantas Polri secara resmi menghapus ujian praktik SIM melintasi jalur angka 8 dan zigzag dan menggantinya dengan jalur yang baru.
Belum ada oke untuk melakukan evakuasi.
Tapi adakah himbauan atau apa ya, pengetahuan umum bagi masyarakat kalau sudah mendengar informasi bahwa ada banyak sekali titik gempa?
Namun mungkin ini perlu diperjelas lagi bagi yang tidak bisa menggunakan jalan itu pada jam-jam yang sudah ditentukan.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
Hanya membutuhkan investasi sekitar.
Kira-kira kesehatan mentalnya akan seperti apa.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
Kebutuhan atas protein didapat dari buah atau sayuran.
Bahkan banyak juga loh dipesan pengelola hotel dan villa.
Dahulu sepanjang gang ini berderet berbagai wisma, sebutan untuk tempat praktek prostitusi terjadi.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
Namun ketiga jajanan tersebut memiliki ciri khas masing-masing, mulai dari tekstur kulit, isian, hingga sausnya.
Aroma dupa juga dipercaya mampu meningkatkan relaksasi dan konsentrasi.
Nah, ini nih yang sering kali dikaitkan dengan Yahudi dan Israel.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
Saya minta untuk penguatan sarana prasarana pertanian, perkuat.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
Chip yang akan dipasang di TNKB tersebut merupakan sistem RFID yang tidak berisikan data.
Semoga informasi dan sosialisasi ini disampaikan.
Tarian tersebut memiliki nilai sejarah bagi kerajaan Arab Saudi.
Kita akan membuatnya ini agak kental ya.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
Dengan diiringi lantunan syair Islam dan solawat yang menyampaikan pesan moral.
Dia bisa ngeliat opportunity ke situ.
Bertujuan sebagai sosialisasi kepada masyarakat.
Tempat bekerja sudah beralih fungsi ya.
Makanya dia sedikit agak mentok di timnas gitu-gitu aja gitu ya.
Mengenai disiplin pegawai negeri sipil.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
Juga itu bisa saja menimbulkan false negatif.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
Katanya. Tapi KTP-nya Jakarta bukan Bekasi. Iya.
Kalau yang di kampung cuma 25.000.
Kalau itu sudah, maka dia menikah.
60-an. Jadi memang sudah bahasanya bahasa Jawa ya, Bu ya.
Sehingga bagi kami perlu kita duduk bersepakat.
Doa ini kami persembahkan di dalam nama Yesus.
Nah, apakah pemerintah perlu melakukan diversifikasi pangan sehingga tidak hanya bergantung pada beras dan akibatnya terjadi impor, Prof?
Tetapi dengan kenaikan 100% tapi tidak sebanding dengan kecintaan masyarakat Indonesia dengan timnas kita saat ini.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
Mulai dari sekolah tadi, kemudian perkantoran, pusat perbelanjaan, pasar, bahkan mungkin ke taman ya.
Pilihannya cuma itu. Tapi kalau kemudian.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
Nah, kebetulan tahun ini kita masuk ke dalam tahun Kemyo-nyeon atau tahun kelinci air.
Di tengah gencarnya program vaksinasi, target vaksin untuk remaja tengah ditunggu kepastiannya.
Nah, kenapa Bapak memilih tetap ada di sini padahal tahu nggak boleh?
Tapi kan masih diperdebatkan yang menang benar-benar 02 atau bagaimana ini kemenangannya.
Dia kayak sering menggambar.
Kan kuliah dari, apa, main kita dari SMA ke kuliah tuh beda jauh banget.
Kemudian ada satu lagi tambahan informasi untuk obat yang berbentuk sirup kering atau dry syrup.
Apakah memang harus berbelanja, harus healing, harus liburan?
Saat jalan di atas api, bara apinya itu.
Gue gak pernah main, tiba-tiba langsung divisi kan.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
Perintah yang terasa sangat menyesakkan sebelum Anda mengenal Tuhan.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
Di mana jumlah lansianya di atas 60.000 dan sekarang posisinya masih 40.000.
Dari Jakarta, Tim Liputan CNN Indonesia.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
Kita selamatkan dulu stok pangan dalam negeri. Ini yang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
Iya, jadi alhamdulillahnya gue selalu komunikasi sama tim ya.
Yakni sebagai antioksidan untuk menangkal radikal bebas.
Satu persatu kendaraan mulai memasuki wahana.
Kira-kira kuat bertahan berapa lama gitu ya. Kerajinan dulu.
Ya, saya berada di Bukit Kapur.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
Tentunya dengan seluruh penggiling padi dan juga diawasi atau dikontrol bersama-sama termasuk saudara kita Satgas Pangan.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
Penganan ini campuran belasan macam bahan.
Ini juga Amerika Serikat kemudian setuju untuk menjual F-15 dia gitu ke Indonesia.
Kita akan berjumpa kembali pada kesempatan yang berikutnya.
Semakin bertambah pendapatan saya.
Serta mengenalkannya kepada masyarakat luas.
Waktu itu tahun 2011.
Sehingga tadi betul bahwa kesejahteraan petani harus menjadi goal besar pemerintah saat ini.
Keterlambatan ini disebabkan karena ada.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
Itu tentu sampelnya lebih baik.
Seorang dokter umum dari The Australian Medical Association, Dr. Kenneth McCrory, mengatakan.
Juga pernah mengalami karsinoma sel basal gitu pada wajahnya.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
Distrik seluas 5,5 hektar merupakan rumah bagi lebih dari 5.000 orang untuk bekerja.
Sedangkan karena Moto ABL itu salah satu mimpi gue di tahun 2020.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
Yahudi itu sebenarnya merupakan sebuah agama, sebuah bangsa.
Demi meraup lembaran rupiah agar asap dapur keluarga mereka tetap ngebul.
Makanan atau minuman yang dikonsumsi, Prof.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
Luar biasa dan berkuasa penuh untuk Kerajaan Denmark merangkap Republik Lithuania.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
Mas Bagus memimpin jalannya ritual malam ini.
Ada agen dari warga Bali yang membantu pembuatan KTP tersebut.
Penyanyi, apakah itu filmmakers.

Untuk semakin berminat untuk berinvestasi di Kalimantan Timur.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
Ini sebenarnya sekarang kan kita mulaikan dari 2017 itu. 2017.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
Belanja online, Pak, dan mereka memang mengedepankan produk UMKM.
Kalau itu kan tinggal setelah mandi sebelum tidur saya pakai tonik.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
Tadi kan juga merugikan apalagi image yang tambang-tambang yang legal.
Tuhan, terima kasih banyak sekali lagi untuk membawa kami semua bersama saat ini.
Yang pastinya memang tadi isi Perpu juga tadi.
Tapi untuk di film ini kita syuting itu mungkin selama 6 bulan itu on off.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
Saya ke Pak Gubernur lagi, Pak Ganjar.
Tapi itu merugikan Pak bagi para pelaku transportasi udara.
Maka jadilah ini rumah goa.
Kira-kira ini siapa yang akan.
Yakni mengantarkan sampai ke depan rumah penumpang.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
Ya, hampir di semua aplikasi olahraga di dalam rumah ini memiliki beragam latihan gerakan yang dapat kita pilih.
Nah, hak angket itu nanti akan dilihat gitu.
Di pasaran, mozaik batu alam ini dijual dengan harga Rp90.000 hingga Rp350.000 per meter persegi.
Memberikan bukti tertulis usul indukan hewan langka yang dipelihara.
Bagaimana kita juga bisa menciptakan lapangan pekerjaan yang baru dengan ekonomi digital.
Eksistensi Pasar Senen juga turut andil menjadikan kawasan Senen sebagai pusat perdagangan ibu kota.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
Pengiriman hasil pertanian tetap dilakukan.
Kita harus upgrade lagi ke robot yang lebih tinggi.
Kayak Jakarta, Bogor, Malang, terus sampai ke Singapura sama Filipina.
Yang dapat dihitung menggunakan kalkulator BMI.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
Sehingga para abdi dalem memiliki ikatan persaudaraan yang kuat dan menghilangkan kesenjangan lewat seragam yang dikenakan.
Bastalk. Kita akhirnya take podcast lagi setelah sekian lama. Kemarin gua komentator di
Dibandingkan dengan tahun yang lalu misalnya Pak Alex.
Belum lagi, bagi beberapa kusir,
Ada sebuah sesar aktif yang berpotensi menimbulkan gempa di selatan Jakarta.
Oke, Bang Ari, kalau berbicara soal tanggung jawab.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
Itu mampu menghambat efek tamoxifen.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
Proses pembuatan roster beton berbeda dengan material bangunan lain karena menggunakan tenaga manual, bukan mesin.
Politik gitu ya antar berbagai pihak gitu.
Oleh karena itu tentunya kita juga mengingatkan masyarakat ya, tidak perlu panik, tidak perlu kemudian was-was ya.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
Makanya jalan satu-satunya adalah bagaimana fasilitas trotoar ini itu harus dan wajib terintegrasi dengan public transportasi, gedung gitu ya.
Kebiasaan dirinya yang menghabiskan hampir 24 jam melihat layar laptop untuk bekerja.
Kita sebenarnya nggak usah perlu khawatir.
Kemudian selain tadi dari bahan baku tahunya, kemudian juga dari bahan sayurannya gitu.
Makanya di kepolisian ada unit perlindungan perempuan dan anak.
Kadang-kadang kalau ini suka berdarah gitu.
Apakah kemudian nanti ada aturan hukum lanjutan yang harus dibuat begitu ya?
Serta puding telur omega yang dikukus dalam kaldu ayam cemani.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
Di negeri asalnya, Tiongkok, Kenchi Jamak dimainkan anak sekolah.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
Selain merasa lebih nyaman, Angga yang mulai berlari menggunakan sandal sejak tahun 2016 ini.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
Sesuaikan kecepatan dengan kondisi yang memang dibutuhkan atau ditentukan oleh kondisi lalu lintas di Indonesia.
Kalau gue lihat kan kemarin Summer League ya.
Begitu juga dengan logging concession itu 1,1.
Tepat rasanya juga digulirkan menyasar kedugaan kecurangan dari Pileg, Bang Rey?
Tentu ada beberapa hal yang memang kita jaga.
Hingga akhirnya pujian diberikan sang bunda.
Baik, Mas Julfi. Nah, kita juga mendapatkan kabar ya, kalau nggak salah KBRI di sana sempat mengadakan Malam Budaya Indonesia Kazakhstan.
Bulan November ketika kepala negaranya datang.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
Nah, akhirnya saya dengan Pak, kalau dia udah bilang kayak gitu, akhirnya saya yakin untuk saya balik lagi lah ke liga.
Nah, itu kelihatan kok pengaruhnya itu sangat terlihat ketika benda-benda yang ada di dekat lubang hitam itu bergerak.
Tetapi juga merambah platform penyiaran digital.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
Ya mungkin mereka lebih apa ya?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
Pihak Satlantas akan langsung memberi coaching klinik atau pelatihan kepada masyarakat agar bisa lulus dan mendapat surat.
Apakah nanti First Station ke depannya akan menggelar pasar murah begitu Pak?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
Ternyata saya 9 tuh masuk semifinal sama final loh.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
Menurut dokter spesialis gizi Sindiawati Pujiaji, sebenarnya makan malam tidak perlu dihindari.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
Khusus untuk saudara Ika ini.
Nanti kalau misalnya kebetulan di KBRI itu depannya tuh ada taman yang ada danaunya.
Alhasil, pada 2022 perusahaan ini masih mencatatkan kerugian tahun berjalan sebesar 13 miliar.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
Saya pribadi juga agak kecewa gitu ya, karena oh.
Ini memang diperuntukkan untuk sebagai pengawasan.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
Tadi disebutkan bahwa kalau untuk kondisi pangan di tanah air masih baik-baik saja.
Tapi kalau urusan hukum harus di kantor polisi.
Kemudian diberikan juga SPHP, pasar murah, gerakan pangan murah se-Indonesia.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
Ada kemudian pertanyaan dari masyarakat yang mengatakan bahwa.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
Ini untuk di beberapa tempat yang tidak ada atau kurang di kapasitas pompanya.
Akhirnya tentu standar federasi kita juga direndahkan.
Ya udah dari tahun berapa ya, Mas?
Tadi malam kita juga diskusi dengan Pak Faisal Basri begitu ya.
Kalau kemenangan akan lebih mudah sebenarnya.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
Pak Lando, hari ini dua tersangka melakukan tes begitu ya, didampingi oleh psikolog. Apa saja tes yang dilakukan dan hasilnya seperti apa, Pak Lando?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
Dari rotinya berbeda, kalau biasanya sandwich western itu agak keras.
Tetapi untuk kita lebih bersiap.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
Tapi intinya gini, keluhan masyarakat itu jangan sampai hilang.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
Tapi lo tau kan kalau orang bawa manual nggak biasa, yang kayak gitu-gitu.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
Ya, tapi kan paling tidak ada inovasi lah gitu.
Menyambut Hari Kemerdekaan Indonesia, polisi memberikan hadiah pada para pemohon SIM yang lulus ujian praktik.
Dan artinya itu sama saja Undang-Undang Cipta Kerja yang kemarin kita tolak habis-habisan dari pekerja buruh.
Hanya terakhir itu negara Thailand melegalisir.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
Penyelaman di Pantai Pasir Putih sedalam 7 meter ini dilakukan para penyelam dari berbagai kota di Jawa Timur dan DKI Jakarta.
Nah, untuk kali ini saya akan berbicara dengan salah satu seniman seni rupa Indonesia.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

Udah siap semuanya, tiba-tiba gara-gara.
Pas tanggal gue di Singapura ada game.
Sehingga ketergantungan kita untuk beberapa komoditas dari impor pangan ini semakin lama semakin tinggi.
Kulit di bawah mata merupakan kulit yang paling tipis dan rentan.
Besar yang telah habis bahan bakarnya akan berubah menjadi lubang hitam.
Nah, masalah perbedaan harga yang sangat tinggi inilah yang bisa membuat tentunya.
Cuman awal-awalnya pasti kayak grogi sih.
Omset UMKM kerajinan tangan menurun drastis.
Bangsanya juga terus toleransi kan.
Motor. Spion misalnya harus dilepas agar tidak pecah ataupun patah selama dalam pengiriman.
Satu dini hari, kacang hijau dicuci berulang kali sampai benar-benar bersih.
Yang memberlakukan retribusi akomodasi sewa jangka pendek.
Di tengah naiknya harga BBM serta kemacetan di ibu kota,
Nilai waktu belinya atau nilai sekarang?
Sebenarnya mengadakan barang dari kotak kosong merupakan plot sulap yang paling dasar.
Yes, panitia lokalnya. Jadi ya udah kita diserahin, lo bikin acara ya gitu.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
Agar kita mampu menikmati hidup sebaik-baiknya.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
Kita udah infoin ini kena hujan, takutnya nggak kuat atau apa. Tapi mereka bilang di rumah selalu lepas karena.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
Orang yang hanya mengambil.
Agar badan motor tidak tergores selama pengiriman, bubble wrap yang akan menjadi selimutnya. Bubble.
Yang berjalan dari arah Cicalengka dengan kereta api Commuter Line Bandung Raya.
Maka yang kiri akan bergerak mundur.
Nah, dari pendapat Koko sendiri, dari seorang Yosua Jojo sendiri, gimana sih kok pandangan ngelihat masalah ini?
Baru kemudian mereka dikenalkan kerintangan-rintangan yang ada.
Masih termakan dengan trik ini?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
Ulang beberapa kali sampai tanah liat betul-betul kalis.
Oke, langkah konkret aja ya.
Inilah Singkawang dengan segala keistimewaannya.
Dikabarkan meminta biaya tersebut ditanggung oleh pemerintah Indonesia.
Nah, dari tahun 2008 ini kita sudah berhasil memberikan warning lebih dari 20 kali dan hasilnya cukup bagus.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

Serius secara ini ya.
Bahkan 5 tahun lagi kalau kita invest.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
Kita nggak perlu ikutin turnamen lebih banyak kan.
Sekarang hurufnya itu sudah membesar.
Pasangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka meraup suara terbanyak hingga 58,58%.
Hanya Presiden minta supaya kita komunikasi dijelaskan ke publik lah lebih bagus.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
Ya, karena kalau kita lihat terakhir kali ada adjustment itu ya tahun 2020.
Apakah setelah era kakak itu kayaknya streetball tuh kayak berbeda gitu?
Menuju ke arah Transjawa ini sudah diberlakukan dari tanggal 5 April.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
Tapi artinya segala ibadah itu berjalan dengan mudah begitu ya, walaupun misalkan dengan komunitas luar Indonesia.
Buat kejutan kepada orang-orang, pada orang tuanya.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
Pernyataan ini disampaikan dalam sebuah kongres yang berlangsung pada 28 Agustus lalu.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
Tahu toh kondisinya, sudah keadaan capek dia push up.
Atau pengamat dari keselamatan berkendara Pak Yusri Pulubu ini menyatakan bahwa.
Nah, apakah ini harus dipikirkan ulang bagi mungkin ada kontestan yang belum berpikir untuk masuk ke ekosistem digital?
Saya akan mengajak Anda.
Ombaknya cocok untuk berselancar, termasuk juga.
Harga yang tidak murah, tapi tentu saja.
Masih banyak warga DKI Jakarta yang menggunakan air tanah atau air sumur untuk keperluan sehari-hari.
Salah satunya Fabio Quartararo dan timnya Selasa siang.
Tapi kalau skill masih jago sih.
Berarti mari kita mengaji bersolawat ke Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam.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
Sebuah program yang dipersiapkan dengan seksama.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
Menjadi konsep kampung wisata ini.
IHSG bahkan sudah tercatat terkontraksi 0,47%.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
Kita ada di daerah.
Anda boleh buka Alkitab Anda, saya akan bacakan dari studio.
Ke mana harusnya dia gerak, ke mana harusnya dia passing, kapan dia harus nembak.
Tetapi kalau kita tidak ulang-ulang dengan sosialisasi, edukasi, dan respon sebenarnya untuk wilayah Bandung Raya ini cukup bagus.
Yang saya coba daftar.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
Dihasilkan dari tambang-tambang di Indonesia terlalu besar. Sehingga kalau harganya turun, tentu saja perusahaan akan kesulitan ya untuk cash flow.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
Emang kalau untuk menuju petenis profesional jalannya nggak mudah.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
Pertama kalau bicara vaksin, ya vaksin meningitis dan flu ini penting gitu.
Perhatian oleh konservasi Indonesia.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
Terutama kita terkait dengan harga yang selalu melonjak, Pak, dari Januari hingga Juli, bahkan setiap bulan itu bisa naik Rp1.500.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
Bisa menempatkan sebagai rumah sakit rujukan yang lebih berkualitas daripada sebelumnya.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
Tinggal nomor satu apa yang harus kita lakukan adalah yang pertama secara pribadi dulu kita sendiri atau keluarga kita sendiri.
Kalau proses tersendiri tidak, karena kan di dalam P3 juga pengakuannya untuk 5 agama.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

Nah, gue bawa kamera, gue sambil fotoin. Itu pun masih kamera pinjeman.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
Nah terus terang pas gue ngejalin itu dan sukses, gue jadi merasa begini.
Terakhir, meski tidak untuk menghilangkan, penggunaan make up concealer juga bisa dicoba untuk menyamarkan kantung mata.
Salah satunya adalah dari Balikpapan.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
Bersama saya, Desi Anwar.
Mulai berkumpul dengan kelompok 8, kelompok 17, kelompok 45.
Jika sudah matang, proses membuat lapisan berikutnya dilanjutkan.
Terakhir, warnai tepian cobek.
Kan sekarang masih threatened species gitu ya.
Ini baru ngelangsir dari gudang utama, Pak.
Berapa banyak, Nana, nyawa orang yang terselamatkan akibat mereka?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
Lantas, bagaimana masyarakat harus mengantisipasi hal ini?
Nah, yang awal-awal latihan tuh berarti apa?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
Ya, berkunjung ke Kota Singkawang rasanya belum lengkap kalau belum mengunjungi ikon kotanya.
Terus kan tadi lihat-lihat, terus wah coba nih dancing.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
Wayang yang susah ditemui keberadaannya ini ternyata juga diminati pasar luar negeri.
Bisa pagi hari dan sore hari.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
Ya berarti sebenarnya intinya emasnya Mas Tera di Asian Games ini bukan kejutan kan?
Tembaga dalam beberapa minggu ke depan akan mulai secara bertahap beroperasi smelter tembaga di Jawa Timur, di Gresik dan juga di Nusa Tenggara Barat ya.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
Untuk fasilitas yang lengkap, beberapa klinik memiliki semua jenis perawatan tersebut.
Namun, konsumsinya harus sesuai dengan kebutuhan tubuh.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
Nggak perlu semuanya baru dari ujung atas sampai ujung bawah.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
Harus jelas dari mana asal dan usul indukan tadi yang dipelihara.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
Sekian berita SBS Audio program Bahasa Indonesia yang disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Idealnya ini jumlah tenaga kesehatan yang diperlukan itu ada berapa di Indonesia?
Itu adalah alat bagian vital dari tubuh kita yang harus dilindungi ketika sedang terjadi gempa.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
Faktor lainnya adalah tutupan awan yang minim.
Apa yang nggak nyambung sama kerupuk ini?
Masih mengaku memiliki kesulitan saat beratraksi sebagai dalang.
Apalagi perubahan nama menjadi.
Semua berawal saat Gung Weda baru saja menamatkan gelar magisternya dari jurusan Teknologi Informasi Universitas Gajah Mada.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
Maksudnya kita tahu masih ada.
Dari situ lu baru pindah, maksudnya baru nyobain basket lah ya.
Terus kita yang Bapak lihat di kamar hotel, dulu sebelum kita bisa buat kursi sendiri,
Nah, yang paling beda ini ada di kuah kaldunya.
Kalau batu baranya itu dari penambangannya emisinya nggak terlalu besar.
Gas jaringan kota itu efektif.
Seni tari menempati posisi sangat terhormat di Keraton Yogyakarta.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
Kain tenun Sumba pun harus mengalami perubahan.
Saya bilang, satu titik nanti kalau kita lihat memang peningkatan itu agak anu, kita lakuin semua aja.
Hampir seluruh masyarakat Indonesia sekarang konsumsi utamanya adalah beras.
Untuk menyajikan sebuah atraksi menakjubkan saat pementasan wayang.
Kandidat menikmati spill over elektoral dari kebijakan itu.
Karmel Mursalim, Astonga Pebro, Jakarta.
Mas Reza, apakah minim sekali edukasi yang diberikan oleh orang tua mereka sehingga ada aksi yang di luar kontrol keluarga?
Tanjung Priok perlu diwaspadai peluang pasang maksimum pada tanggal 10 April.
Menunjukkan, membantu KPK menunjukkan bahwa dia clear dalam kasus itu.
Mungkin awan yang tebal kita geser agak lewat biar nggak ngumpul di daerah yang kita jaga ini.
Bisa menggandakan uang meski orang tersebut.
Bagi Anda yang akan melakukan perjalanan melalui jalur pantai selatan.
Jenis kayunya ini adalah kayu akasia.
Kemudian kedua, saya kira pemerintah juga masih punya banyak alternatif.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
Adalah dengan mengurangi jumlah konsumsi kuah opor.
Marilah kita mengajak pria dan wanita di mana-mana untuk bertobat, meninggalkan dosa-dosanya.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
Saya kurang paham ya, tapi yang jelas dia bermainnya di emas.

Dengan olahraga ini jadi lebih, ketika kamu bisa achieve sesuatu, keluar dari comfort zone dan ternyata bisa, itu rasanya pasti menyenangkan gitu, rewarding buat diri sendiri.
Ternyata memang ada case yang polanya sama seperti tadi.
Iya, karena memang baru tanggal 1 kemarin, Mas, baru buka ini.
Berarti kereta yang ada itu di.
Barulah dia mendapatkan izin edar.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
Oleh pelaku e-commerce untuk jor-joran memberikan diskon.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
Kura-kura yang berasal dari Kalimantan ini diperkirakan sudah berusia lebih dari 50 tahun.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
Agenda sidang pada hari ini mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum atas eksepsi yang diajukan terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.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
Ternyata dipanggil, dipantau gitu, masih bisa dilihat.
Semuanya merupakan hari libur nasional.
Namun setelah sakit di tulang ekor Abah semakin menjadi, Abah nyaris tidak bisa ke mana-mana.
Menurut gue mentality sih, kayak apa ya, di lapangan dia kayak gigih gitu, kayak nggak mau nyerah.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
Anak anak ini ya khususnya.
Iya, tapi faktanya kita sama-sama tahu bahwa Perpres 77 tahun 2021 ini sudah ditandatangani.
Dalam kesempatan ini, saya sebagai Ketua Komnas HAM dengan Pak Irwasum sebagai Ketua Tim Sus ingin menyampaikan kepada publik semua.
Yang karena tidak bayar pajak.
Pasar ini menempati sebuah gang sempit selebar 2 meter dan panjang sekitar 100 meter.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
Kita harus paham kapasitasnya.
Ini murni dari niat saya sendiri, nggak ada intervensi pihak mana pun, dan ya ini berjalan dengan apa adanya, nggak ada intervensi.
Tapi rasa rasanya masih banyak masyarakat yang mencari cari celah, Pak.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
Jumlah itu kira-kira setara dengan 4 sendok makan gula.
Sudah sampai ke telinga Pak Prabowo mengubah image yang tadinya menakutkan, tidak friendly dengan wartawan.
Suara di voting seperti itu.
Supaya lebih bijak dalam menggunakan pinjaman, paylater, maupun mengelola keuangan ke depannya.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
Nanti supaya Presiden Xi Jinping juga bisa datang.
Tapi perairan lintas negara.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
Tapi kira-kira diet tanpa nasi.
Dari jalur kereta api ke selatan itu pribumi kita.
Lalu ada hal yang kedua, tadi sebenarnya sudah saya singgung.
Kalau dia masih mau mengumpulkan DP, berarti kan mungkin dia harusnya menabung lebih besar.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
Pedagang meyakini kenaikan harga bahan pangan merata akan terjadi satu minggu ini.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
Bisa lewat akun media sosial resmi dari Kemenkop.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
Banyak varian-varian khusus untuk color-color yang memang kita punya, Mbak.
Namun tuduhan berbalik kepadanya ketika ia dianggap melakukan ujaran kebencian dan provokasi untuk berbuat keonaran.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
Saat ini, Biak memiliki 26 kapal penangkap ikan.
Orang-orang yang mempunyai kedudukan,
Ada juga menu nasi ayam kerabu yang merupakan olahan nasi berwarna biru dari bunga telang dengan tambahan topping berupa potongan ayam, kentang mustofa, telur asin, dan pakcoy.
Tapi sudah menjadi wisata religi yang dikunjungi.
Saya melihat langsung kondisi perakitan kapal ini.
Tiga makam keramat di wilayah ini selalu dikunjungi peziarah.
Roti harus dibolak-balik secara cepat agar tidak gosong di satu sisi.
Kemudian akhirnya matching dengan ibu yang satu ini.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
Karena berat dulu juga waktu SMA.
Mengurangi pengembalian pajak seseorang.
Supaya terrealisasi tagline pemerintah nyaman dan berkesan tadi untuk mudik tahun ini.
Mulai dari es krim khas Turkiye yang identik dengan atraksi penyajiannya.
Nanti berobat ke dokter lainnya lagi.
Baik, terima kasih Pak Putu Winastra, Ketua DPD Asita Bali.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
Akan dihasilkan 5-8 kg gula semut atau 5-8 persennya saja.
Atlet pro yang nggak kenal kali ya?
Khususnya mengutamakan penggunaan air permukaan sebagai sumber air bersih.
Lo harusnya tadi kayak gini, kayak gini, kayak gini gitu loh. Kayak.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
Dari SD 3 udah belajar, cuman ada berhenti sebentar.
Di situ menjadi masukan yang sangat bagus untuk karena kita juga di Konservasi Indonesia ini kita bekerja sama juga dengan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kalau mitigasi yang ini ya spesifik banjir, longsor dan gelombang tinggi.
Kalau ada kurang-kurang bisa langsung saling melengkapi antara dapur umum dengan posko yang ada di balai kota.
Penggantian warna dasar plat serta penanaman chip merupakan inovasi baru.
Kerupuk mie kuning dijual dengan harga bervariasi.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
Seperti rawon kalkulator ini hampir berusia setengah abad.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
Di saat petani akan mempersiapkan panen raya, Pak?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
Yang pelaksanaannya pada pagi hari, yaitu Taman Bungkul dan Jalan Tunjungan.
Nah, apa penyebabnya Indonesia masih harus impor?
Kalau saya itu healingnya melalui membuat art.
Erick Thohir menyebut mereka berencana melakukan transformasi pengelolaan dana pensiun pada tahun 2020.
Ya, kalau dilihat tadi 160 triliun saja sudah keluar untuk berobat dari itu bisa.
Selalu menunjukkan ke diversity.
Nah, itulah kemudian akhirnya.
Jalan umum yang sudah sempit menjadi semakin terhimpit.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
Kalau melanglang buananya dari 2009 berarti ya.
Dan sudah barang tentu ini diperingatkan juga oleh World Bank.
Pemerintah juga harus semakin gencar melihat potensi pemasukan negara seperti tax amnesty.
Di daratan itu, Mbak, banyak sekali sesar atau patahan aktif ya.
Mereka hadapi dalam situasi jangka pendek ini.
Saat ini TikTok bekerjasama dengan Tokopedia sudah memberikan ruang platform yang cukup besar.
Kalau bicara rumputnya, rumputnya sama dengan.
Apakah kasih dan karunia Allah memperkenankan pengertian individu untuk aturan moral?
Sempet emang gak kepikiran ke IBL sama sekali berarti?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
Yang ketiga memang fokus kita di transformasi ekosistem untuk ekonomi ke depannya.
Tapi di episode 8 itu gue ngelihat kayak hubungan Jordan itu sama sekitarnya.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
Pendengar, Paskah dianggap sebagai hari libur paling penting dalam kalender Kristen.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
Ya malah ujung-ujungnya suruh beli koper.
Yaitu 20% dari income yang dia miliki.
Kita kasih inovasi, jadi kita padukan dengan produk dari Eropa, kita nusantarakan.
Ini sudah sempat dilakukan pemilu dengan sistem proporsional tertutup.
Endorfin juga membuat seseorang menjadi lebih tenang, nyaman, dan rileks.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
Hal ini membuat mereka mendapat gelar serba bisa dari masyarakat.
Diberi nama si Judas karena bebek asap ini punya rasa yang pedas.
Ratusan penjual dan pembuatnya.
Saat ini yang masih
Kerupuk kulit dan dorokdok buatan Firwan dipasok ke sejumlah pusat oleh-oleh di Garut.
Dari upaya bagaimana mereka bisa lebih menyehatkan sisi struktur kapital mereka yang lebih sehat ke depannya.
Mas, selain PKPU adakah alternatif lain untuk menyelesaikan masalah ini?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
Proses sebuah vaksin itu kan dia sudah melalui 4 tahapan uji ya.
Di Bekasi, Jawa Barat, hujan deras yang mengguyur pada Sabtu malam mengakibatkan debit air di aliran Sungai Kali Bekasi meluap ke pemukiman dan ruas jalan utama di hari Minggu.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
Harus bisa berjalan. Sekarang kompetisi jalan.
Menghentikan penjualannya bagi anak-anak di bawah usia 18 tahun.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
Kebanyakan sih katanya sih buat alat-alat kosmetik, rumput laut.
Kamboja, untuk pilihan transportasi selain pilihan menyewa kendaraan pribadi seperti mobil ataupun motor,
Selain banyak permintaan wayang dengan ukuran normal,
Tetapi terhadap diri saya sendiri.
Dibanding dengan negara-negara lain, bagaimana kualitas profesionalitasnya dan juga mungkin pendidikan kedokteran itu sendiri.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
Pemilih yang berasal dari luar Surabaya tetapi masih Provinsi Jawa Timur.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
Ini ke penyidikan pada awal November 2001 ini dengan menetapkan tersangka sebagai berikut.
Atau desain atau gimana tuh?
Yang diproduksi di Australia.
Nah, ini berarti kita akan ada kerjasama dengan CDB.
Selamat pagi Mbak Megi, alhamdulillah kabar saya baik.
Ia mengatakan fentanyl yang 50 kali lebih kuat dari heroin adalah salah satu opioid paling berbahaya yang perlahan memasuki pasar.
Meningkat menjadi level siaga 3 atau pada ketinggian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
Sebagai penyumbang inflasi total yang terbesar adalah inflasi pangan.
Tetapi kalau suaminya anak saya mau datang ke Denmark, dia tidak diizinkan.
Saat itu para pedagang bisa berjualan di dalam kereta api penumpang.
Atau berbagi kesadaran bersama lewat simbol-simbol yang kemudian dipertautkan.
Itu saya kira salah satu solusi untuk mencegah kelangkaan.
Menyuguhkan pemandangan hijau pegunungan.
Nah, Insight kali ini ingin mengetahui apa-apa saja transformasi di bidang kesehatan yang perlu dan sedang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.
Selain itu, dipengaruhi juga oleh gaya arsitektur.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
Diperkirakan berlangsung pada pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Ada rasa gurihnya ada, manisnya ada, lalu juga aroma udangnya ini masih kuat banget terasa.
Jangan menggunakan minyak yang sudah dipakai berulang kali untuk menggoreng makanan.

Tapi wakil rakyat yang begitu terpilih.
Baik dari cara menjalankan ibadah sholat.
Baik nanti ada makan siang gratis.
Tempat wisata Puncak Mas dapat menjadi pilihan yang ideal bagi keluarga yang membawa anak-anak.
Kita sebagai negara yang terbesar juga di ASEAN.
Selain ukurannya yang besar, rasanya pun dirasa lezat dan nikmat.
Katanya sih buat biar lahirnya enak sama buat bayinya itu bisa bersih.
Dengan Pak Silly Wasesa, pakar political personal branding.
Iya, jadi ada kepuasan tersendiri gitu dari kita.
Maka konsumen yang selama ini menggunakan 12 kilo atau 5 kilo.
Dari studio kami ucapkan selamat mendengarkan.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

Kalau kita main bola ini kira-kira tiga ini adalah lawan yang berat juga gitu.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
Kadang yang diperlukan dalam perjalanan panjang adalah tidur sebentar saja di dalam mobil.
Gue udah pernah mentok ngerasain level streetball di skala nasional.
Dalam produk jadi ini bisa dimungkinkan sangat kuat adalah dari bahan baku.
Bakar batu, bakar api.

Maka otomatis di wilayah-wilayah yang membutuhkan.
Kalau kita lihat ke belakang itu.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
Kalau gue liat di luar kan banyak banget.
Dewa Putu Artajaya, petani muda berusia 30 tahun ini juga sempat ragu saat memilih terjun ke kebun.
Ditjen Pajak buka suara terkait hal ini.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
Pelindo misalnya, apakah juga BUMN karya listed ini juga dalam beberapa hal.
Buruknya sarana dan prasarana disinyalir menjadi penyebab sekolah kurang diminati.
Amerika memiliki kontribusi yang sangat besar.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
Membawanya sendiri menuju kampung halaman. Kita di jalan juga takutnya terjadi musibah apa.
Cita rasanya gurih dan manis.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
Ini sekarang lagi masih lebih ngurusin gitu.
Tapi sekarang hanya dari Rempang ke kampung di kampung yang ada masih ada di Rempang.
Sehingga ketika melihat ada semacam serangan ataupun anomali traffic yang tidak wajar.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
Apa kabarnya Yura? Mudah-mudahan tetap sehat walafiat dan tetap bersukacita di dalam tuntunan Tuhan kita Yesus Kristus.
Solar yang dicampur udah sekarang 40% campuran solar itu pakai biodiesel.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
Mungkin sekarang yang bekerja sebagai dokter sekitar 140-an, 140-an.
Kalau mereka sama sama kasusnya positif dan klinisnya masih baik, ya tidak salah kan.
Berarti bakal jadi konten reguler ya kak ya?
Mengingat sederet prestasinya di sepanjang 2023 ini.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
Narkolepsi ini memang penyakit bisa dibilang genetik ya.
Saya yang terbiasa lari menggunakan sepatu pun penasaran untuk mencoba lari tanpa alas kaki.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
Itu juga menyulitkan dari kepolisian untuk bisa men-tracing arah ke mana.
Kalau kerja gitu saya payah ya kan.
Baik pledoi pribadi dari terdakwa maupun pledoi dari penasihat hukum.
Udah milih ke situ, alhamdulillahnya keterima kan. Tapi langsung ada tawaran juga dari Telkom beasiswa kan.
Ya itu mempengaruhi mood untuk waktu saya bermain juga.
Ini adalah sentimennya ya.
Apa namanya, sedang menjalin hubungan yang sangat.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
Kepemilikan serta penguasaan lahan apa pun di dalamnya harus sesuai undang-undang.
Membuat WHO mendeklarasikan Australia bebas campak pada tahun 2000.
Ada pelanggan yang membeli untuk dikonsumsi sendiri, namun kebanyakan pelanggan merupakan reseller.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
Soalnya di sepak bola pun dia terkena seperti itu, benar.
30 menit berlalu, bongkaran satu gerbong berisikan beraneka barang milik pelanggan di stasiun kereta api Jakarta Gudang nyaris selesai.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
Latar belakang pandangan politik Syahrir yang berhaluan sosialis dan pergolakan politik pada masa itu.
Satu keluarga penerima manfaat mendapatkan 10 kilo beras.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
Tidak berdasar atau pertimbangannya itu tidak.
Mungkin besok cawapres Anda bisa meyakinkan pemilih ya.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
Atlet-atlet junior nggak ada yang bisa ikut pertandingan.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
Salah satu employee di Katadata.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
Ataupun dibuka ruangnya. Ini gimana?
Ya, saya memang bukan siapa-siapanya David ya.
Setiap itu saya selalu dapat pesanan sampai 400 porsi, kadang sampai isa 600 gitu. Jadi saya terus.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
Untuk melakukan hal yang sama.
Atau justru berdampak kepada kondisi ke depannya jika PKPU mengambil alih kasus ini?
Investasi agresif Tiongkok di seluruh dunia telah membantu memperluas perdagangan dan pengaruh internasionalnya.
Karena dapat berdampak langsung pada hasilnya nanti.
Ini ditindaklanjuti oleh Kepala Dinas Pendidikan Surabaya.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
Hingga Rabu malam, video ini telah disukai hampir 60 ribu kali.
Mendapatkan tanggung jawab, amanah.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
Harus daerah itu memiliki cadangan pangan sendiri.
Akan dilengkapi dengan kecukupan dalam segala hal.
Yang akan mengatur soal bagaimana pelaksanaan ibadah juga nanti ini harus akan disinkronisasikan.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
Ketika kita mempunyai hajat ya, Mas, ya.
Sehingga Solal dan Imlek itu selalu jatuh di bulan yang sama.
Prabowo juga menyebut bakal merangkul seluruh kekuatan politik.
Nah, itu bagaimana kita memahami SPF SPF itu.
Tapi mungkin buat keluar dari Tambora bisa.
Penduduk kota Sydney, Wollongong, Nowra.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
Ini yang kami pakai untuk melaksanakan atraksi Apen Biring itu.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
Sajian ini unik karena terbuat dari sagu, sehingga membuat mie memiliki tekstur kenyal dan lebih transparan.
Bangunan, mulai dari mobil mewah.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Dalam mengkonsumsi makanan yang berasal dari laboratorium.
Ini kalau menurut saya sih untuk porsi segini ya bisa buat rame-rame gitu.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
Setelah aksi yang dikatakan para ahli penerbangan sebagai evakuasi sesuai pedoman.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
Apa namanya, penghubung kita atau yang disebut dengan pelayanan warga di berbagai kota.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
Namun tahun lalu, pemerintah malah menerbitkan Perpres nomor 93 tahun 2020.
Darah biru NU, satu catat.
Ini kan proses pembelian pesawat dan sebagainya.
Bu Husnul, ketika tahun ini banyak negara yang juga salah satu Indonesia melakukan banyak pelonggaran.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
Kemudian tahu ini semua, bisa jadi kita batal lagi jadi tuan rumah.
Waduh, langsung kita siap memulai hari.
Lebih baik kalau mereka memang lihat potensi gue ya mereka ngajuin aja gitu loh.
Dengan menjual produk minuman kesehatan di bundling robot trading.
Apalagi nanti biaya pembayaran listriknya lebih mahal lagi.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
Kok, tapi ini sebelum Abo lupa ya, mungkin pertanyaan yang mungkin banyak orang juga nanya.
Kemarin pertemuan Menkeu juga nggak sepakat juga itu.
Ya enak kita kalau mau ke Malioboro tinggal jalan kaki.
Autopilot ini bisa diatur melalui dua box ini namanya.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
Nah, kebetulan ganja yang ada di Indonesia ini atau ganja yang ada di seluruh dunia itu mengandung satu zat yang namanya tetrahidrokanabinol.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
Kuda-kuda ini akan didandani dan dikaitkan dengan kereta delman.
Yang sudah dipublish oleh Dr. Indra Gunawan.
Manfaat kekayaan potensi laut Biak juga dirasakan warga yang memiliki usaha kecil menengah.
Yang perlu dilakukan adalah bukan menghindari makan malam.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
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan, Yohanes 14 ayat 25 sampai 26.
Salah satunya soal penggunaan anggaran, karena publik harus mengetahui.
Perdamaian yang dilakukan di.
Untuk satu porsi menu kalkun bakar Thailand,
Kemudian kalaupun dipaksa jalan, itu dari 12 rangkaian kereta itu hanya jadi 8.
Roaster dengan luas permukaan di atas 90 cm persegi baiknya ditopang dengan besi agar lebih kokoh karena roaster memiliki banyak rongga pada desainnya.
Pak Anies, kita mengerti tadi bahwa angka kematian atau usia hidup Indonesia termasuk cukup memprihatinkan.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
Bisa memberikan pengawasan terhadap warga negara asing yang berada di Bali.
Dia kacau, diperbaikin ratusan ribu kali.
Cara membuktikannya, Badan Pangan Nasional misalnya dalam 2-3 hari terakhir ini.
Omah Bata menjual satu buah roster beton berwarna abu dengan kisaran harga Rp8.000 hingga Rp14.000.
Kalau misalnya Asia sih mungkin masih.
Jadi kayak di Sumatera Utara kita lebih banyak fokus kepada lanskap ya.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
Penilaian siklus hidup dari awal ke pintu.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
Kayak anak sekolah ya.
Yang menarik lebih dari 800 ribu peserta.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
Kita berbicara perlambatan ekonomi Tiongkok emang udah terjadi sejak 2016 kan gitu loh.
Terus mendapat pembaruan lah gitu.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
Bubur yang sudah matang bersama bumbu-bumbu lainnya diletakkan di sepeda motor yang sudah didesain khusus.
Oke, aku harus pakai apa aja nih biar bisa terbang?
Dinas Pertanian Bali memperkirakan 419,76 hektare sawah beralih fungsi menjadi area wisata setiap tahunnya.
Mampu menciptakan insan-insan yang inovatif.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
Warga desa ini masih hidup secara tradisional di rumah adat mereka yang disebut Uma Bokolu atau Uma Batanggu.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
Saya kemudian diminta para perajin untuk membuat cobek dengan bantuan alat pres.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
Sehingga nantinya bisa memiliki saldo dana pensiun di masa depan.
Barangkali harga yang diterima petani ini teramat rendah.
Komisaris Besar Polisi Gatot Repli Andoko, Kabag Penum Ropenmas Divisi Humas Polri.
Nah, kalau yang jadi pembalap sih banyak ya.
Ke Rusia atau tetap bertahan dengan Ukraina.
Cara nyari foto beda ya.
Khususnya Palangkaraya dan Kalimantan Tengah, gitu, budaya dan pariwisatanya. Gitu.
Bagaimana cara kita saja yang menjalankannya.
Selama melatih Prastawa, sang ibu mengakui jarang memberi pujian kepada putra sulungnya tersebut.
Di tengah kesibukannya, Prastawa pun selalu meluangkan waktu untuk bersama keluarganya.
Untuk merealisasikan target yang sudah ditetapkan oleh Panglima TNI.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
Negara untuk diberikan kepada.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
Pemprov DKI Jakarta memantau titik terparah amblesan tanah terjadi di Muara Baru dan Sunda Kelapa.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
Dan diperkirakan jumlah pemudik tahun ini mencapai 71,7% dari total jumlah penduduk Indonesia.
Dari 8 klub kenchi yang ada di Kota Medan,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
Dulu cuma buat mengisi waktu luang belajar di rumah itu.
IPCC sudah menyebutkan bahwa ini akibat dari ulah manusia dan ini tidak bisa kemudian dibawa kembali lagi ya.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
Kita evaluasi bersama lagi dengan stakeholder.
Nah, untuk lagu yang pertama dipersembahkan khusus untuk Anda berempat.
Ketika mereka sudah duduk dalam proses tesnya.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
Razia knalpot bising terus digencarkan aparat Polda Metro Jaya.
Dalam artian tuh kalau echo chamber itu ya teman kita ngomongin apa, kita masuk ke sana.
Informasi itu saya terima melalui grup kepala sekolah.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
Ya, ibadah Ramadan di tahun ini masih berlangsung di tengah pandemi.
Pekerjaannya pun bisa dilakukan hanya dengan sekali klik dalam genggaman.
Ini yang masih 15 provinsi yang masih di atas nasional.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
Itu berdasarkan beberapa sumber merupakan daerah ruaya atau distribusi ikan tuna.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
Kalau naik pasti saya pergi ke daerah, saya cek di pasar, oh benar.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
Berapa konsentrasi dari pencemar-pencemar yang ada.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Gue ibu rumah tangga yang bangga.
Jalur yang kemudian kita sebut dalam konteks demokrasi irasional.
Walaupun BI sudah menyatakan bahwa ini bisa digunakan sebagai alat pembayaran yang sah.
Yang tak kalah menarik, di akhir pertunjukan ada atraksi drone yang sangat memukau dengan membentuk aneka formasi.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
Selain itu, roster beton tidak melewati proses pembakaran.
Nah, terrealisasi itu baru 6-7 bulan ke belakang. Nah, pada saat ada dorongan dari pihak pemerintah setempat.
Tentu Pak Prabowo semua yang sifatnya bagus ya, mengingatkan hal yang baik, tentu kita Pak Prabowo akan.
Mas Gun Gun, selamat sore, apa kabar?
Kita sebagai audiens di sana itu juga karena kasusnya sudah mulai banyak ya ini.
Arsitektur yang khas dengan berbagai ukiran dan lambang yang syarat akan filosofi.
Suasana pecinannya tuh oke banget gitu loh.
Biar nggak kosong. Habis itu biasanya saya beristirahat juga sih, kayak minum air teh hangat.
Ke laut ya dari Laut Hitam itu.
Dilelang itu tentu nilainya bukan nilai itu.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
Oke, mungkin lebih ke saham-saham yang mungkin dapat mendapat keuntungan mungkin ya selama Ramadan gitu ya.
Mungkin berkontribusi pada peningkatan angka PTSD.
Sudah menyangka atau tidak menyangka tuh kok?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
Ini problem yang harus kita tangani bersama, saya kira.
Tadi saya udah bicara juga sama Pak Erick, di sepak bola semua cabang olahraga punya international federasi dan punya statuta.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
Saya termasuk yang nungguin justru memeable kata dia gitu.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
Di mana co-pilot menjawab pertanyaannya kaptennya.
Menjauhkan diri dari rel kereta api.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
Kemudian bagaimana langkah Menkominfo selanjutnya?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
Sebagai seorang freelancer tentu memiliki kebebasan untuk menentukan waktu dan tempat bekerja.
Terus kira-kira yang bisa diperbaiki sehingga paling nggak bisa dapat medali gitu di Olimpiade apa kira-kira?
Kita bangun tadi fasilitas-fasilitas yang tadinya tidak ada menjadi ada.
Atau justru ya tidak perlu karena ini juga sudah lewat begitu ya dari tahun 2021 silam begitu?
Maka kita akan menggunakan parameternya itu adalah angka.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
Ada telur, kemudian ada tempe, ada ceceknya, dan ada ini potongan dagingnya.
Pemberian vaksin Sinopharm adalah dua kali penyuntikan.
Di sepanjang tol terdapat 11 jalur penyelamat kendaraan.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
Sekarang, Keluaran 20 ayat 14, ini adalah perintah ke-7.
Pelaku tersebut langsung mengambil senjatanya untuk kemudian menembakkan ke dalam kaca yang ada di gedung MUI.
Efeknya juga luar biasa kan, kita kalang kabut juga.
Yang pertama, kalau memang ini sungguh-sungguh merupakan kejahatan yang dilatar belakangi oleh motif instrumental, yaitu mendapatkan keuntungan atau manfaat ekonomi tertentu, menjadi pertanyaan.
Hampir tidak ada bantuan dari luar yang datang ke wilayah Suriah sejak gempa terjadi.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
Iya, bukan balapan bertiga, maksudnya ceweknya bertiga, yang lain cowok gitu. Yang lain cowok.
Cuman saya sendiri di sini kebetulan kerjanya juga dengan apa di tinggalnya.
Dimodifikasi menjadi lomakai. Dalam proses pembuatannya, jajanan mirip bacang ini.
Emas hijau lainnya adalah rumput laut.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
Apakah gravitasi Sagittarius A dapat menarik bumi hingga hancur?
Sehingga Anda bisa karaokean di sana.
Masukin, saya congkel, udah.
Model Baju yang memang lagi hits, yang memang lagi Ngetren di Sumba. ngetren ya?
Apa yang kali ini juga mungkin berbeda dengan yang sebelumnya?
Cobek akan kembali diangin anginkan selama beberapa hari.
Ia tinggal berdampingan dengan keluarganya yang juga merupakan tukang bubur ayam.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
Tapi kalau beli baru, kemarin formasinya beli baru itu bisa sampai satu keretanya itu
Triliun itu ya sama aja hampir dengan defisit kita rata-rata setahun ya.
Emang apa sih yang udah Mas Tera dapat dari menembak ini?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

Apakah memang screening kesehatan tadi juga menjadi salah satu solusi Anda?
Farah Anissa memiliki 5 ekor kucing anakan Persia dan British Shorthair dengan aneka warna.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
Itu cara ukuran paling gampang.
Tapi yang kemudian tidak terjadi yang menjadi titik balik kesulitan mereka saat ini adalah pada saat kemudian mereka terlambat ya.
Terus juga dengan bagian religion juga.
Untuk menghindari terjadinya hal serupa.
Bahkan sebagian masyarakat mengkhawatirkan risiko kesehatan yang akan timbul akibat suhu yang tinggi.
Artinya memang belum ada perubahan fundamental.
Ini adalah gerbang masuk Misool, salah satu pulau di Kepulauan Raja Ampat.
Ratusan warga Tiongkok kembali tiba.
Tapi kerapatannya itu ngumpul di satu titik di pusatnya yang kita sebut sebagai singularitas.
Pada waktu prosesi jamasan pusaka kemarin.
Grade yang farmasi, jadi pemurnian yang sangat tinggi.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
Nah, ini yang unik. Biasanya kan kalau tikus dikenal dengan jorok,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
Pihak sekolah mengklaim telah menyediakan berbagai fasilitas belajar untuk menarik minat calon siswa.
Mario kan ada backingan main basket kan waktu itu kan.
Upaya ini dilakukan menyusul maraknya wisatawan asing yang mengendarai sepeda motor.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
Kalau nembak menang kalah udah nunduk gini pusing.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
Penukarannya saya satu paket aja 3,8 sesuai di Bank BI-nya.
Nah, jadi otomatis pemainnya juga lebih banyak ya kan, penonton juga lebih banyak.
Ketertarikan masyarakat menggunakan kendaraan listrik kian meningkat.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Salah satunya, menjaga gairah seksual tetap hidup juga menjadi hal yang sangat esensial. Bukan kucur ternak
Tuhan mempunyai satu kuasa memilih.
Umumnya, hotel hewan hanya menerima hewan seperti kucing, anjing, dan beberapa mamalia saja.
Kalau menu-menunya, Miki, seperti apa?
Ya, sebagai bukti adanya peristiwa proklamasi 15 Agustus 1945 di Kota Cirebon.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
Dalam sehari, orang dewasa membutuhkan kalori sekitar 1.700 hingga 2.800 kilokalori untuk diubah menjadi energi.
Iya, Jabodetabek itu kan jalur Gaza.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
Termasuk tanggul laut di wilayah perairan pesisir.
Secara psikologi sudah membuktikan bahwa sepak bola ini.
Olahraga dilakukan untuk memperkuat otot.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
Pemprov berkomitmen mendukung penyelesaian pembangunan tanggul pantai di pesisir utara Jakarta.
Bekerja sendirian gitu ya sebagai big man.
Kita akan menghargai yang lebih senior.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
Pistol tuh dia pakai pisir 3 biji gini nih.
Sehingga tak bisa seenaknya.
Dirubah dulu, PKPU nggak dirubah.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
Mulai dari evakuasi orang tercebur sumur, cincin tak bisa dilepas,
Muda, kemudian buka tutup throttle-nya dia tidak pakai apa namanya pengetahuan yang jelas tentang kecepatan dan keseimbangan.
Program studi ilmu hukum di sebuah kampus swasta di Solo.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
Pasangan ini sudah berkegiatan, melakukan konsolidasi dan silaturahmi di partai-partai pengusung.
Digelar Kamis pagi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Lebih lanjut.
Bukan jadi pembalap aja, tapi jadi marshal, jadi mekanik gitu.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
Yang singgah untuk menikmati kemegahan masjid yang baru diresmikan pada 18 Maret lalu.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
Masyarakat diimbau untuk memperhatikan langkah aman dalam menggunakan kipas angin.
Itu cukup reasonable dan malah saya pikir itu kita cukup beruntung ya karena kita tidak masuk ke pertumbuhan yang lebih rendah lagi daripada itu.
Yang sementara unggul dalam rekapitulasi suara di Komisi Pemilihan Umum.
Perlakuan yang manusiawi kepada pelaku yang notabene masih berusia kanak-kanak.
pokok persoalannya bukan pada menghukum atau mengirim seorang anak ke dalam kelapa sana katakanlah demikian
Cocok untuk diaplikasikan pada desain hunian kontemporer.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
Per hari ini stok di Pasar Induk Cipinang untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Bagi teman-teman terutama kayak saya di aktivis 98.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
Sementara kita sendiri belum bisa berpatokan apakah itu karena kelalaian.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
Hasil uji obat yaitu terkait dengan kemungkinan besarnya ada indikasi konsentrasi yang tinggi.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
Sekitar 10-15% dibanding menggunakan kompor LPG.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
Misalnya kalau kita kan hujan, sebelum hujan turun kita harus segera pulang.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
Enggak, itu tuh pelatih kenalnya tuh dari dulu Bandung Utama.
Nah, kira-kira nih olahraga apa yang pas dilakukan saat berbuka agar berpuasa tetap lancar dan juga badan juga tetap bugar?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
Mereka tuh, saya nyumbang di 7 universitas itu.
Dia di college kan di Iowa cukup bagus banget sih kalau gue ngeliat di NCAA.
yang ada di tanah air
Tapi kita malah nambah karyawan.
Betul. Ini kantor-kantor, terutama kantor pemerintah ya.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
Bila makan buah dan sayuran, tikus akan jarang minum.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
Sejumlah warga negara asing masuk ke Indonesia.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
Seperti gangguan kognitif hingga kerusakan syaraf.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
Kan supporter tentunya yang mengikuti rekam jejak timnas Indonesia begitu intens.
Tapi belum ada penelitian yang menghubungkan secara kuat bahwa konsumsi pisang beberapa lama lalu kemudian gairah meningkat gitu.
Kalau aku mau traveling bawa pelatih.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
Megibung menjadi ciri khas masyarakat Karangasem, Bali.
Menurut penanggalan Jawa kuno, Selasa Kliwon merupakan malam yang penuh berkah dan anugerah.
Meskipun tahun ini agak menurun, tapi secara overall masih bagus.
Membuat petani-petani cabai menghadapi hama yang cukup besar ya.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
Ya, terjadinya tadi malam, Mbak, karena memang tadi hujan ini kan bukan hanya kemarin, tetapi sejak hari Senin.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
Ini untuk satu cold storage ini bisa menampung berapa banyak ikan, Pak? 100 ton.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

Kalau sahur sih sebenarnya mirip-mirip ya Mas, sekitar jam 4 sampai jam 5 imsaknya.
Awalnya agak kaget makan pakai pisang, tapi ternyata setelah dicoba, Masya Allah, cocok banget makan pakai pisang gitu.
Dia akan bergerak maju atau mundur untuk mendapatkan tenaga.
Yang paling apa ya, mainin emosi kita. Dan di scene terakhir, scene episode 8 yang terakhir saat Jordan
Bisa dibantu untuk DPRD sampai 40 M bisa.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
Tapi saya tidak melakukan satu apa pun.
Beliau ini menjelaskan dalam bukunya bahwa Yahudi ini merujuk kepada sekelompok keturunan Nabi Ishak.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
Ataupun setelah ada pengumuman 75 pegawai tidak lolos ini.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
Untuk orang-orang yang membutuhkan pertolongan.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
Mas Ariyandi, kemudian langkah-langkah yang diambil BSSN ini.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
Bush Tucker Australia ke piring pesta Anda.
Kalau ada areal APL yang oleh pemiliknya mau dijadikan hutan, boleh dong.
Selain memberikan rasa manis dan mengandung gizi.
Baik, terima kasih banyak Prof. Amin Subandrio.
Kalau merge dilakukan, tapi kemudian ada beberapa perusahaan-perusahaan yang memang sedang dalam kondisi sakit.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
37. Luar biasa. Tidak kerasa ya.
Baik dari SDM, sarana lain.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
Mereka harus berada di dalam payung rumah sakit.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
Dari mungkin WHO menentukan bahwa ini dunia medis.
Kemudian masih di grup yang sama dengan respon yang sama dari Sister Irene.
Udah gitu kayak BJ Armstrong yang kayak manasin Jordan.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Tomat, dan tepung kanji. Dalam setiap porsi, tahu kuah heci berisi potongan tahu kuning goreng, satu.
Baik, kalau kita amati saat dirilis Satgas ini ya.
Kita sudah punya rekam jejak.
Apa diikat tangannya semua gitu kan.
Dugaan sementara kematian massal burung pipit ini disebabkan oleh cuaca ekstrim ataupun pestisida.
Acis berjualan selama 6 hari dalam satu minggu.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
Ini rencananya berarti latihannya kayak waktu timnas senior di Bandung ya?
Siti Nadia menambahkan vaksinasi PCV merupakan bagian dari 7 kebijakan transformasi kesehatan.
Soalnya kan kalau adik kelas lu kan kayak model-model si Mario kan.
Sebentar ya. Siap. Jaga sikap saudara ya.
Ini secara politik begitu Mas, menurut saya kira-kira.
Kami juga secara total juga menyediakan tambahan e-tol sebanyak 14.000 lebih.
Event ini digelar di 9 negara dan seri pertama dimulai di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, April 2022 lalu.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
Yakni masyarakat untuk tahun ini sudah diperbolehkan untuk mudik setelah 2 tahun kemarin dihimbau untuk tidak mudik terlebih dahulu.
Kemudian ada cuka, ada garam, dan ada gula.
Pertama tadi bahwa inflasi komoditas pangan sudah sangat tinggi ya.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
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Tapi emang satu sih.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
Itu akan membawa migrasi termasuk masalah-masalah yang ada di Pulau Jawa dibawa ke Kalimantan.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
Dengan berbagai macam inovasi yang dilakukan oleh Kementerian Agama dari mulai fast track.
Nah, pengiriman pertama itu rusak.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
Janji itu adalah suatu janji yang pasti.
Pada bulan Maret lalu, kawasan Mandalika, Nusa Tenggara Barat menjadi tuan rumah kejuaraan dunia balap MotoGP.
Tapi ini ngomongin last shot ya, tembakan terakhir gitu kan ya.
Banjir akibat hujan deras kembali merendam kota Manado dan sekitarnya pada Jumat pagi.
Nah, pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman tentang iklim.
Di pulau paling selatan Indonesia.
Banyak musisi etnis dan juga ya banyak artis internasional gitu kan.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
Penghubung selatan utara ini yang belum bagus.
Apabila sudah di atas lebih dari 126 mg per desiliter.
TikTok berkomitmen melakukan investasi jangka panjang.
Agar tidak ada alasan untuk tidak latihan setiap hari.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
dan ada pemenang yang tidak memiliki sisi telur yang terkacau
Kan tadi disebut Conservation International.
Saat ini yang dapat kami informasikan bahwa pelaku berjumlah satu orang.
Khusus untuk masuk mal, hanya warga yang sudah divaksinasi yang boleh masuk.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
Tapi yang menjadi perlu terus didorong adalah dari sisi efektivitas dari spending yang sudah dialokasikan ya.
Habis itu baru Khofifah, baru ada Jauh Mahfud.
Karena kita hanya bisa membuat puskesmas tersebut dengan biaya yang agak sedikit lebih besar.
Yang seharusnya kita mampu mempush produksi dengan relatif tinggi.
Sebenarnya ada sisi menarik yang kita bisa angkat.
Pelatih di dalam keraton disebut dengan pemucal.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
Tapi salah satunya adalah membuka keran-keran atau sumber penghasilan baru di luar penghasilan kita sekarang.
Berulang kali melakukan razia terhadap bentor.
Kalau musik, saya jarang musik yang ini, Om.
Ya, biasanya kalau Anda amati di lapangan, di publik yang melakukan perundungan, ini latar belakangnya dari keluarga mana ya?
Lalu apa Anda melihat hal ini lebih kepada
Itu sudah harus melakukan kontraflow satu lajur.
Itu mendorong mereka untuk melanjutkan ke Surabaya.
Sekarang ini harga kedelai internasional sudah mulai turun lagi.
Kita ada satu yang namanya.
Yang juga akan menjadi salah satu destinasi akhir wisata alam saya.
Ada konflik-konflik baru lagi dan itu nggak dituntaskan.
Kemudian hal-hal lain yang highlight dari persidangan hari ini akan disampaikan.
Disebut pra-DM atau prediabetes begitu.
Pertapaan Rawaseneng merupakan salah satu pertapaan rahib atau biara yang sangat ternama.
Pertama, dia harus memiliki dana yang memang sudah dia siapkan sampai.
Mungkin kayak bermainnya atau apa ya, bentukannya gitu nggak terbiasa kalau gue pribadi.
Laser erbium dapat digunakan untuk memperbaiki tekstur kulit.
Pemerintah telah mengumumkan kenaikan batas harga tertinggi penjualan mobil low cost green car atau LCGC.
Menunggu informasi lebih lanjut dari pihak kepolisian terkait dengan seperti apa kondisinya begitu.
Atau belanja sekarang, bayar nanti begitu.
Berarti nggak sempet main Libama ya kok ya? Langsung IBL ya berarti ya?
Serta tidak memaksakan beban pada tubuh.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
Sehingga secara tidak langsung kandidat ini mendapatkan keuntungan politik.
Wisatawan lintas negara hingga lintas agama seperti saya.
Saya mendengar cerita tentang seorang pria di India.
Dari banyak kebakaran hutan yang terjadi di Kalimantan.
Itu sebabnya waktu itu kita pengen punya reagen sendiri, punya bikin produk sendiri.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
Memang banyak juga tim-timnya yang masih muda gitu, tapi juga banyak yang sudah berpengalaman gitu ya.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
Nah, Pak Dery, untuk kali ini.
Kita udah nyoba berulang kali tapi
Tragedi tersebut terjadi setelah pertandingan Arema FC melawan Persebaya Surabaya pada 1 Oktober silam.
Sama-sama Bu, sukses semuanya.
Stephen Simpson adalah pemimpin kolektif dan ketua Obesitas Australia.
Sebagai kapten, Prastawa tidak segan mengajak para junior untuk melakukan aktivitas-aktivitas menyenangkan bersama untuk membangun keakraban.
Ataupun sebuah insentif bagi warga negara Korea untuk mendaftarkan diri melakukan vaksinasi.
Betapa dia membenci para prajurit tentara Filipina.
Hingga akhirnya kadar gula darahnya mencapai 532 mg per desiliter.
Melambangkan prestasi, sportivitas, dan juga solidaritas.
Yang hanya untuk beberapa tahun saja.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
Sementara itu, menurut pengelola objek wisata Candi Borobudur,
Beliau juga langsung sudah menyatakan terkait pembatasan harga tersebut.
Misalnya hari ini kita sedang siapkan untuk mem-flush out 380 ribu ton.
Namanya bisa ganti jadi rawon manis mungkin.
Pempek lebih unggul jika dibandingkan dengan boiled Maine lobster dari Amerika Serikat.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
Pelan-pelan biar bentuknya cantik.
Ada yang dari Eropa Timur, ada yang.
Kemudian direalisasikan pelan pelan gitu kan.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
Namun beberapa pembuat jalangkote kerap menambah potongan telur atau daging cincang.
Harus dicari satu teknologi yang bisa mengurangi emisi buangan dari pembangkit batu bara.
Hanya beberapa teknologi terus berkembang di dunia kedokteran.
Masyarakat Qatar, masyarakat Arab.
Ya, karena menggunakan kok seperti bulu tangkis.
Yang kedua memang saya juga mencari anak anak muda yang cukup berani punya suara gitu ya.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
Dari yang biasanya 30 hingga 50 paket bisa meningkat hingga 150 paket per hari.
Peremajaan kereta adalah hal yang tidak bisa ditolak.
Di lorong penuh jajanan ini ada satu tempat yang sangat ramai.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
Nah, ini infrastruktur ini menarik dan kalau kita bicara biasanya China ini menggunakan AAB.
Katanya teman-teman saya, enak kerja gini, Mbak.
Waktu dia mau berobat ke tempat-tempat lain, sudah ada datanya.
Seminggu 4 kali sampai 5 kali, 4 kali sampai 5 kali.
2020? Tentu 3M yang harus kita laksanakan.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
Diketahui selain untuk meningkatkan stamina, susu etawa juga rendah lemak.
Atau kasusnya akan korban jiwa.
Bukan soal salah benar, tetapi masih perlu terus ditingkatkan usaha mitigasi atau mengurangi risiko bencana akibat gempa ini.
Artinya memang tidak berhenti sampai sini ya Bu.
Nah, mungkin Mbak Prita bisa memberikan kira-kira apa saja sih advice-nya menarik.
Ekonomi, maupun sosial kemasyarakatan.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
Dalam sehari, Sutomo dan kusir delman lainnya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
Tampaknya tidak lengkap ya jika tidak ditutup dengan berburu kuliner.
Momen kerusuhan pada tahun 1998 hingga 2000.
Baju-baju cantik dengan bahan dasar kain tenun Sumba sudah beberapa kali tampil di panggung peragaan busana internasional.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
Atau tempat ini disebut juga sebagai hotel hewan.
Selain itu, pada beberapa momen abdi dalem harus melakukan gerakan hormat sembah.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
Investasi dan Perbankan Universitas Negeri Surabaya, UNESA.
Tidak ada perlambatan, malah justru ini mendorong keseimbangan antara hulu dan hilir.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
Dalam waktu dekat, pemerintah Kota Surabaya akan mengadakan Car Free Night di lokasi tersebut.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
Ya, kita mendorong untuk usaha-usaha.
Filmmaker yang sudah memiliki.
Memang secara grafik di Rote Ndao dari pemilu 2019 tidak terlalu banyak.
Pas mau salaman sama Menlu Retno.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
Nggak tahu apa Lakers melihat kesempatan yang lebih baik sekarang.
Obat yang paling manjur kepada diri kita sendiri yang punya masalah.
Demi memastikan cita rasa yang otentik.
Hakim membacakan kesimpulan fakta demi fakta yang mereka dapatkan selama runtutan sidang kasus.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
Langsung konsultasi ke dokter dan diberi tindakan sesuai dengan apa yang dialami.
Juga di-share mengenai destinasi-destinasi.
Menuju sel di belakang gedung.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
Memperlihatkan gambar pertama lubang hitam berukuran sangat masif di pusat galaksi Bima Sakti.
1 atau 2 minggu ya aku balik lagi latihan.
Rongga udara terletak di antara membran bagian luar dan bagian dalam pada ujung telur yang lebih besar.
Susah untuk bernafas, itu pernah kayak gitu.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
Itu yang terbaik saat ini, yang paling modern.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
Baru-baru ini, video chaos menjadi viral di media sosial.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
Ia membuat langsung 7 menu spesial.
Hiu dan cetacean atau mamalia laut ini ada juga di daerah NTB dan NTT.
Pada masyarakat, pada tenaga kesehatan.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
Untuk mereka supaya bisa fresh kembali.
Memberanikan diri di simulasi ini adalah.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
Kali ini saya Cak Gancar akan mengajak Anda menjadi orang yang kuat dengan apa ya? Ajak makan yang
Kalau dipikir-pikir, tamu itu menginap dengan sampah dong ya.
Itu boleh makan mungkin cupcake atau ice cream.
Misalkan jalan tol, nanti akan kita bahas di slide berikutnya, kemudian waduk, dan juga investasi energi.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
Bukan hanya fosil makhluk hidup, peninggalan zaman batu.
Kemarin juga di gambar itu ada pengujian yang mengukur tekanan darah dari tikus itu.
Kita melakukan tindakan sebagai suatu effort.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
Dalam kejuaraan nasional hingga internasional.
Atau ilmu ekonomi juga jarang sih.
Ini kan udah dibagusin ya lapangan segala macam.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
Kalau dipaksa dia ke selatan, di sini juga tidak aman.
Ada nasi, pinggiran roti tawar, dan juga pur. Geus ayo, pulang.
Satu di antaranya merupakan sutradara berinisial IR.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
Tanpa perlu membangkit-bangkitkan penyebabnya.
Mengapa kemudian ini menjadi alasannya ketika membersihkan senjata tidak sengaja tertembak sendiri begitu?
Nah, yang paling tepat untuk menetapkan siapa yang berhak tadi.
Bisa dikatakan itu surga ya.
Hujan dengan intensitas tinggi mengguyur Kota Batu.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
Soalnya kan kayak ya nggak pernah nanya juga sih.
Ibu ini diduga meminum air rumput Fatimah sebelum mengalami kondisi kritis.
Ada sebagian untuk melaksanakan penerbangan.
Tidak sendirian, berbagi ruang pondok jerami kecil itu dengan para pembunuh dan pencuri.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
Kalau ada kebutuhan yang mendesak, ya udah Pak.
Di depan layar perangkat elektronik adalah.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
Terus nanti ada committee performance juga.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
Kapan pun, baik siang atau malam, bisa bepergian tanpa kekhawatiran.
Yang disebut transisi adalah bagaimana negara-negara ya.
Kemudian mungkin kabel yang menjuntai dan sebagainya.
Gue pengen lah gitu banyak yang tertampung.
Itu memang paling besar perbincangan terhadap Prabowo Gibran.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
Tapi justru yang mempertahankan itu lebih banyak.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
Perkumpulan level elit juga. Nah, bagaimana
Ukuran tikus putih bisa mencapai 40 cm.
Berarti senior lu Ijam itu termasuk yang paling berjasa ya dalam karir menembaknya Tera.
Untuk apa ya, nggak cuma mendokumentasikan.
Yang bertekstur lembut dan rasa yang gurih ini sangat cocok disantap dengan nasi hangat dan juga lalapan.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
Itu untuk layanan primer.
Tapi kan ada beberapa kayak.
Bersihin pribadi itu biasanya saya pakai vakum kecil aja sendiri, kebus-kebus udah.
Saya senang ya, mereka itu sangat semangat sekali dengan cita-citanya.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
Waktu ini akan terjadi.
Apakah dia membawa COVID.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
PG dan PEG itu dibolehkan, dan sorbitol dan gliserin ya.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
Juga merupakan akronim dari Bike on Street Everybody Happy.
Kalau di dunia ini orang masih menggunakan emas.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
Saya ke venue menembak itu kan kayak daerahnya adem kan, lebih adem kan.
Kelompok sebelah juga menggunakan.
Kalian bertiga itu kan besarnya dari media sosial ya, dari YouTube, dari TikTok gitu.
Orang turun dari sini mau ke sana misalnya, terbukti tidak senyaman dan aman seperti ini.
Itu kita lihat ini tetesannya itu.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
Padahal volumenya besar sekali di sana ya. Sama. Jadi.
Bisa mencapai 260 mg per butir.
Lebih dari 60 ribu klien akan membayar.
negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kita mengambil segmen bentuk penyajian dan rasa yang berbeda.
Dia harus bisa menunjukkan bahwa UKT ini.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Mereka dibebaskan dari membayar hutang.
Kita akan coba membahasnya pada malam hari ini bersama dengan Pak Alexander Kaginting,
Yang ditempatkan nantinya dalam komposisi pemerintahannya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran.
Jika sudah tidak mempersiapkan produksi.
Merupakan ekstrak DNA dari ikan salmon.
Kopral II Mudasir masih berpangkat Praka ketika bergabung dalam Kompi Alfa.
Meninggal akibat tertular influenza.
Tapi di luar itu, maka Anda perlu mempertimbangkan kembali penggunaan paylater untuk rumah tangga Anda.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
Dari segala bentuk penindasan.
Misalnya memasukkan beberapa pertanyaan.
Impor yang lebih tinggi lagi dibanding tahun lalu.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
Mengingat memang tadi di awal perbincangan Anda juga mengatakan daripada persaingan semakin ketat.
Udah seharian jalan di TMII dan tadi closingnya sangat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
Safety buat kita, juga safety buat ular yang kita rescue sendiri karena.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
Salah satunya Siti, ibu rumah tangga yang mengikuti program ini mengaku juga bisa menghasilkan uang dengan ikut andil dalam kegiatan ini.
Target akhirnya kan para penikmat kopi.
Ya, kita dapat 1.000, 1.000 lagi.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
Kalau ciri khas kami tenun Sumba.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
Sudah mulai mengumumkan bahwa akan melakukan tapering.
Kami persilakan kepada Bapak Prabowo untuk langsung menanggapi jawaban dari Bapak Anies Baswedan.
Untuk berkorban kepada orang-orang yang bermasalah.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan pada pasal 131 ayat 1 dan 2.
Saya mau tinggal sama keluarga untuk 2 minggu aja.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
Sehingga tidak mudah retak selama proses pengasinan.
Gara-gara 2014 Asian Games itu ya.
Harunya sampai Studio 2 CNN Indonesia.
Tapi Menkeu sendiri mengatakan ada tiga hal yang menarik terkait dengan pemberian bansos kali ini adalah.
Kebanyakan peminatnya adalah perempuan.
Nah, penasaran saya menyusuri Sungai Progo untuk nyari beongnya.
Kayak tadi yang dibilang jadi medis, jadi medianya gitu kan.
Pertamina juga mengacu pada nilai tukar rupiah dan harga MOPS atau Mean of Pledge Singapore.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
Akan terus bertumbuh seiring dengan perkembangan dunia ya.
Tanggal 5 Oktober 2022 karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Lantaran terlepas saat hendak dinaikkan ke mobil oleh pemiliknya untuk dijual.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
Harga tinggi tapi juga impor banyak, seperti apa ini, Pak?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
Bahwa kami di sini sudah menyiapkan daftar hotel-hotel yang digunakan.
Barongsai diisi dengan arwah atau roh yang dikenal dengan istilah buka mata.
Nah, kalau misalnya kita cuma mau enaknya saja dan jadi egois di sana.
Tapi ya kurang siap begitu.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
Kemudian Clinton juga menang terhadap Dole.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
Kalau dulu leluhur kita juga mengajarkan, kalau kamu ingin berhasil.
Nah, mungkin itu bisa menjadi satu hal.
Sambil mendengarkan apa vonis hakim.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
Orang yang mempunyai daya pikir yang tinggi.
Kami saat ini dalam tahapan.
Di tempat ini ada 1.000 lebih tikus yang dikembangbiakan.
Akibatnya, jumlah PT-PT di Kota Makassar terus berkurang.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
Lebih dari 50% itu anak-anak di bawah usia 18 tahun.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
Apakah hukum Allah, 10 perintah Allah, telah disingkirkan dengan aturan moral ini?
Malah menekan kalau kecepatan di atas 120.
Jika kita sambil pakai, apalagi sambil main game, pasti pakai prosesor besar.
Menyebabkan munculnya titik-titik penjualan takjil di kota besar.
Tapi ada indikasi bahwa ada apa ketidak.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
Mbah Minto muncul dalam beberapa konten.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
Menggunakan sepatu, dia landingnya atau cara larinya itu heel strike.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
Itu ngelatih dari di sma juga, eh di smp juga atau gimana kok?
Mereka mengaku mengetahui galeri museum ini dari media sosial.
Berarti barang di bawahnya tuh ya kalau bisa jangan terbalik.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
Baik, kita akan melihat lagi bagaimana untuk slide selanjutnya. Ini sentimen dari para netizen ini bagaimana nih?
Akhirnya kereta saya datang.
Sebelumnya, fenomena ribuan burung pipit mati massal juga terjadi di kuburan Banjar Sema, Desa Pering, Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Gianyar, Bali pada Kamis pekan lalu.
Ketinggian air di sejumlah ruas jalan maupun permukiman mencapai sekitar 70 cm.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
Ya, berarti lu dari SMP udah pindah ke Palembang, ikut sekolah basket di Palembang.
Saya udah bisa mengerti hampir semuanya.
Tapi nggak sampai mengancam produksi.
Kemudian dia mencuci pintunya, baru dia masuk gitu.
Perlu banyak belajar dan bertanya gitu.
Itu yang ngajak kakak kelas gue di sekolah sih. Tapi memang dia dulunya kenal sama pelatih yang ngelatih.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
Saya melihat seremonial aja gitu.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
Satu porsi kecil, sedang hingga besar dihargai mulai Rp3.000 sampai Rp20.000. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Sebenarnya mahar kita di tokoh-tokoh spiritual kita.
Beragam tulisan kuno di atas batu.
Untuk melaporkan hasil kinerjanya selama 70 hari menjadi presiden, menjadi Menteri Perdagangan maksud kami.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
Dikarenakan juga vaksin ini sangat aman.
Sehingga dicurigai dapat diduplikasi oleh pihak tak bertanggung jawab.
Serta mampu hidup di air tawar dan air laut.
Itu pertama. Lalu yang kedua South Park. Jadi memang dari situ gue mulai berpikir bahwa seru juga ya.
Tapi mereka hidup di sini dan dia terus kembali ke sini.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
Kepala negara menyebut peletakan batu pertama sejumlah infrastruktur di IKN menunjukkan tingginya minat investor.
Kenapa sih kok lebih bicara pada sesuatu yang tidak substantif gitu.
Cawapres Pak Prabowo itu membuat posisi Mas Ganjar dan Prof Mahfud serba salah ketika mengkritik pemerintahan.
Suatu alasan yang baik menghadapi masa yang akan datang.
Kalau di Kamboja ini disebut sebagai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
BPS mencatat angka pengangguran di Bali pada Agustus 2020 meningkat hingga 5,63% dibanding tahun sebelumnya.
Yang diklaim tertua di Kabupaten Ujung Timur Pulau Jawa.
Tapi soal rasa bagaimana?
Itu kan berbasis aplikasi.
Sehingga botox dapat digunakan untuk mengurangi kerutan-kerutan dinamis pada wajah.
Tetapi sekali lagi konsumen itu rasional.
Ternyata lebih rendah daripada ketika membaca teks saja.
Ya tentunya ketika kita berharap hubungan itu harmonis.
Tidak kemudian membuat berita fitnah dan sebagainya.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
Barongsai tampil dengan cara yang berbeda-beda.
Pada Kamis, ia dibawa ke gedung KPK Jakarta untuk ditahan di rutan KPK cabang Pongdam Guntur.
secara turun temurun tahu kuah heci ini sebuah kue yang sangat berbeda dengan kue yang diperoleh di kota bunga dan di kota jawa tengah
Nah, ini kebetulan saya udah bersama Pak siapa, Pak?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
Haidar Nasir meminta pengurus masjid dan musola di bawah naungan lembaganya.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
Kita tahu sama sama bahwa vaksinasi ini adalah satu hal.
Kalau mereka mau mengejar ketertinggalan gitu.
Bagi saya sangat menguntungkan bagi warga.
Target musim depan udah.
Hal tersebut salah satunya berkat bonding antar pemain yang sudah terjalin.
Beberapa kali gerakan kaki dan tangan saya tidak seirama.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
Ketua Komite Olimpiade Indonesia menyebut akan memberi catatan khusus kepada negara-negara Asia Tenggara mengenai pelanggaran SEA Games ke-32 di Kamboja.
Presiden sampai hari ini percaya kredibilitas kita untuk tidak melakukan hal semacam itu.
Yang tidak berdasar menurut saya.
Kalau ingin PC ratio-nya itu di bawah 0,8.
Punya gengsi gitu kalau main di Jakarta gitu.
Terima kasih Ibu Dewi Savitri.
Dulu cuma ada trotoar segitiga, saya izin sama Pak RT.
Dia datang, dia datang, dia datang, dia datang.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
Sate juga tidak menggunakan tusukan atau menggunakan banyak bumbu dalam proses pembuatannya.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
Selamat pagi, Pak Bob Azam.
Sehingga mereka mencari warna yang kira-kira semuanya suka dan semuanya pas nih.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
Juga semuanya disita oleh KPK.
Kita itu kalau mau sarapan ini ada yang pada rela antri nih.
Kecuali jika ditemukan serpihan dari baterai atau ponsel yang mengenai pembuluh darah yang vital.
Sebenarnya untuk kadarnya seperti apa yang bisa ditoleransi oleh kulit manusia?
Angka-angka itu kalau pengalaman tahun 2000.
Tidak jaga jarak, termasuk gurunya gitu ya.
Bedanya, roti khas Turki ini memiliki ekstra krim keju sebagai bahan celupan rotinya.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
Tadi makan opor ayam di tempat terbuka.
Bilik pencoblosan, kotak suara dan juga.
Kalau ditanya gue akan melupakan atau meninggalkan dunia balap total sih enggak ya gitu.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
UMN aja jadi lama tuh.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
Kemudian, hindari atau kurangi merokok.
Tersangka kasus tindak pidana perdagangan orang atau TPPO Ferienjob mahasiswa ke Jerman SS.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
Yang kita kenal kan Yogyakarta itu harganya makanannya murah-murah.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
Ya permasalahannya karena digiring ke politik itu.
Bersama lauk pauk pilihan sesuai selera.
Kalau kandungannya itu misalnya dia rotinya roti putih,
Nah, itu yang saya nggak bisa lupa sampai sekarang dari Ko Roni Gunawan masih saya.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
Sebenarnya kita lebih tertarik untuk punya metode metode.
Menambahkan, risiko bagi masyarakat yang melakukan jogging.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
Lantas apa dampaknya nih Pak terhadap UMKM di Indonesia Pak?
Diselesaikan konfliknya, artinya dikeluarkan dari klaim-klaim konsesi itu.
Maka mereka mohon maaf akan menerima dengan senang hati.
Oke, baik, semuanya sudah.
Kedai makanan khas Hongkong ini buka mulai pukul 8 pagi hingga 9 malam pada hari kerja.
Tetapi kita mau di akhir ujung dari batas ring kita yang 670 tahun itu.
Sudah dicampur dengan air, semen dan pewarna merah ditumbuhkan ke dalam cetakan secara bertahap agar padat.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
Selama pemberlakuan one way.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
Semoga puasanya lancar-lancar dan semoga ada kesempatan secepatnya untuk kembali ke Indonesia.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
Saya baru di Surabaya itu sekitar setahunan lebih lah, pas kuliah ini baru saya di sini.
Oleh sebab itu, para pendengar yang budiman,
Nah, pendengar, pada tanggal 31 Agustus hingga 2 September kemarin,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
Ada baiknya lah kita tidak mencampur adukan ketiga.
Capek jalan-jalan di Kampung Sosrowijayan, saatnya memanjakan perut di Bedot Resto.
Kemudian juga pekerja yang rata rata di Jakarta.
Beberapa opioid yang paling umum digunakan.
Tadi saya habis capek jalan-jalan keliling pasar nih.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
Gue kalau udah cinta sesuatu, gue nggak ada kata nyerah sih.
Tadi arus balik juga ini.
Yang kami sampaikan adalah 5 tahun terakhir ekspor terus meningkat.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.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
Penting sekali didasarkan dengan ekosistem yang sehat dan ekonomi yang berkelanjutan yang memberikan manfaat.
Sesuai dengan misi yang ingin dicapai oleh Irfan Amali.
Antara fase tertidur dan terjaga.
Salah cabor sih lu, salah cabor sih lu.
Pakar Hukum Pidana Universitas Trisakti Abdul Fickar Hadjar menilai prank yang sengaja dibuat seseorang serta merugikan orang lain.
Untuk dapat menembak alias poin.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
Saya kira tidak ada hubungannya juga gitu ya.
Terdapat sebuah lubang yang dikelilingi oleh taman karang laut.
Setelah itu baru tadi kami menerima nota diplomatik bahwa kami akan mulai para diplomat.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
Ayat 3 konstitusi kita dan Undang-Undang Pokok Agraria.
Nah, kebetulan sekarang saya lagi dapat tugas nih.
Bakat bermain basket Pras bisa dibilang sudah mendarah daging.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
Kemudian Erick ngasih sebuah buku Peacemakers judulnya itu dari Amerika.
Prosesnya kan cukup lama ya, Mas.
Kita nanti Senin depan ini udah balik, udah mulai latihan lagi, persiapan buat playoff.
Yang saya hormati Ketua BPK Republik Indonesia.
Saya pikir tidak ada lagi kota yang lebih mulia daripada kota ini.
Akhirnya saya tidur nggak bangun-bangun.
Ya kita harus melaksanakan ketentuan tersebut.
Hal itu dilakukan agar kebutuhan pokok selama satu bulan bisa tercukupi.
Lalu yang ketiga, ini krisis.
Selisih 2 poin juga terakhir kan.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
Walau ramah di kantong, siapa sangka.
Kemarin pas kita lagi podcast sama Augie.
Awal mula kami transfer sekitar 1 M 999 juta.
Walau agak sulit dijangkau karena lokasinya di dalam gang.
Bahkan banyak yang merasa belum makan jika tidak mengkonsumsi nasi.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang terkenal banget sama sekolah basket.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
Akan menjadi pertanyaan yang muncul di tengah besarnya biaya yang mesti dikeluarkan.
Serta menjalankan fungsi aparatur sipil di dalamnya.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
Nah itu saat itu gue nggak tahu SMA 3 di mana.
Tapi memang untuk rongsen ini butuh perizinan dari Bapeten.
Untuk memperoleh harta dunia.
Memutus dominasi Filipina yang 13 kali beruntun memenangkan pesta olahraga se-Asia Tenggara itu.
Nah, agak berbeda di WWF 2024 ini atau WWF yang ke-10 ini adalah.
Begitu mencari makanan halal mudah, kemudian tempat ibadah dan masjid juga bisa ditemukan di sana.
Tapi bagi yang baru memulai mencoba ikut latihan dan belum memiliki kekuatan otot tubuh bagian atas yang prima, tidak perlu berkecil hati.
Ya, terutama pada masa-masa titik kritis di libur akhir tahun dan juga kalau di tahun depan di Lebaran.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
Apa ya, kepada individu saya.
Pengunjung juga tidak perlu merogoh kocek yang dalam untuk menikmati pengalaman menyusuri sungai ini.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
Kata-kata Al-Insan Walkan atau manusia dan alam semesta yang tertera di museum ini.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
Untuk menutup capex yang mereka harus keluarkan ya dalam rangka pembangunan pembangunan infrastruktur ini ya.
Kenapa? Karena murah, satu murah, cepat.
Mereka terus mengatakan bahwa two state solution tidak goyah.
menyampaikan bahwa ketiga bakal calon presiden ganjar pranowo dan juga andis baswe dan sudah hadir di istana negara
Makanya kan kita dorong Bung Pipa untuk mencoba.
Yang namanya pelanggaran-pelanggaran prokes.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
Sang ayah, pemain basket ternama era 70 hingga 80-an dan kini menjadi pelatih klub basket nasional.
Warga terpaksa mengungsi akibat banjir yang menggenangi lahan rumah-rumah warga.
Yang rencananya akan digelar tanggal 28 Agustus mendatang, yang persiapannya kini tengah terus dikerjakan.
Ada ice cream dengan sentuhan lokal.
Ya kita kan juara Olimpik kan gak banyak nih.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
Merasa bersyukur dikaruniai keluarga.
Namun sejak lokasi ibu kota baru ditetapkan dan pembangunannya dimulai,
Kita bisa ada bahan bakunya atau kita harus import itu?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
Ini yang unik, nasi uduknya dibungkus pakai daun pisang.
Nggak ada waktu juga sih sebenarnya buat tambahan yang private private gitu waktu itu.
Seperti misalnya pariwisata premium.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
Mereka seneng banget di sini karena tadi juga mereka sudah melakukan tugas yang mereka sudah jalani untuk khusus di Diklat dari tanggal 15 Juli lalu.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
Direktur Eksekutif Amnesty International Usman Hamid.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
Ada yang lewat tanah, air tanah.
Menurut PT KAI, jalur di sekitar rel itu bukan milik warga Kampung Dupak ini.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
Berebut gabah GKP di tingkat petani ini perlu diatur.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
Terkait dengan kejelasan proses hukum dari intimidasi teror cyber.
Yaitu terdiri dari ada 20 saksi, kemudian ada saksi ahli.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
Kalau sama pemain Indonesian Patriots ya.
Ternyata sama Tuhan dikasih lebih kan.
Kalau di musim kampanye ngaten atau di mau pemilihan begini.
Namun, berburu tempat tinggal bukan perkara mudah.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
Cukup banyak pemain yang bisa bersaing lah ya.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
Dari sebelumnya 7,6 miliar.
Jangan menunggu untuk membeli TV baru, nah, dibuang TV lamanya, tidak usah karena Anda bisa menggunakan set top box dan juga antena digital.
Nah, sebaiknya kalau belum mampu membuat bangunan yang kokoh strukturnya.
Sudah sangat mengambil peran yang sangat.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
Kalau memang judi online ya tidak ada pengembalian gitu.
Oleh Pak Prabowo untuk tetap stay.
Mampu menyewa properti dalam jumlah terkecil sejak tahun 2007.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
Dikejar-kejar sama pindahin wasitnya gitu kan.
Menurutnya, kondisi kesehatannya membaik setelah melakukan hal tersebut.
Motor curian ini dijual ke wilayah Lampung.
Permainan asal Tiongkok ini terus berkembang.
Di Tanah Abang, sentra-sentra bordir di Tasik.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
Tapi dari segi karakternya berbeda ya.
Itu udah dikasih jaminan Anda akan dapat 2 kali 95 tahun HGU.
Bagaimana caranya? Perlu di sini ada instansi terkait melakukan controlling, pengawasan terhadap aturan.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
Kan mereka nggak punya kekuatan militer yang besar gitu ya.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
Apa sobat-sobat gencet ada yang pengen nanya-nanya nih?
Terkait dengan lokasi tempat diamankan.
Bapak sudah lakukan audit, tadi Bapak sudah paparkan.
Kemudian langkah memberikan subsidi dan bantuan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Ada banyak peraturan dan apa aja yang harus diurusin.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
jadi beberapa fentanyl berubah menjadi kokain kadang kadang terlihat sebagai met
Singa pun divisualisasikan dalam barongsai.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
Rumput Fatimah adalah floral herbal yang terkenal di kalangan perempuan Indonesia.
Bisakah saya menjadi orang Kristen sejati tanpa menuruti perintah-perintahnya?
Di mana mungkin teman-teman media juga dan para masyarakat sepak bola sudah menunggu-nunggu nih.
Terus akhirnya kita dapat kesempatan untuk main di IBL 2000.
Yang dibangun narasi Pak Tiko meresmikan pabrik.
Tapi boleh diceritakan sebenarnya.
Oh boleh Bu, bisa dipakai buat senam-senam ibu-ibu sini kan.
Yang sudah terkulai tak berdaya di jalanan.
Kini di usianya yang masih 17 tahun, Erin sudah dipercaya menjadi konduktor orkestra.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
Baik, saya kira Pak Anies, saya kira masalahnya adalah datanya sudah cukup jelas.
Yaitu rasa original, melon, dan mojito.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
Meski menyulitkan berjalan, sekat-sekat ini banyak fungsinya loh.
Itu tahun berapa Kak ya? 2000 berapa Kak?

Itu kalau di Rusia mungkin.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
IBL punya satu stadion.
Oh, masih ada di semir, harus ditutup lagi.
Dan hanya akan tahan hingga September mendatang.
Di Taman Mini, kita juga bisa melihat aneka burung di Taman Burung yang hadir dengan tampilan baru.
Batuan ini bertumbuh atau hidup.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

Lalu bagaimana sosok pemilik rumah batik Serasan ini tergerak hatinya membantu sesama dengan membuat batik yang memiliki simbol keadatan dari Kabupaten Muara Enim.
Warnanya hitam jika matang dengan rasa manis sedikit sepat.
Tetapi antisipasinya sesungguhnya sudah sangat tepat ketika melakukan screening kesehatan terlebih dahulu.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
Nah, itu yang kemudian salah satu pemicu terjadinya banjir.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
Ini yang penting nih, bagaimana menyaringnya?
Bagaimana mengamankan pangan, terutama pangan dalam negeri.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
Pas aku baru pulang liburan terus ditelepon dari pusat, suruh datang ke kantor gubernur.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
Sehingga Surabaya ini menjadi kota yang aman, insya Allah seperti itu.
Untuk memenuhi kebutuhan karbohidrat,
Politikus dari PDI Perjuangan yang bertahan sebagai petahana anggota DPR RI terpilih periode 2024-2029 dari Dapil 8 Jawa Timur.
Ya, itu pertama kalinya aku ke Jakarta itu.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
Bagian norinya itu kayaknya nggak usah terlalu lama.
Roh Kudus akan menuntun kami untuk dapat mengerti ayat demi ayat yang telah kami buka dan kami baca.
Wah ini yang kemarin Teki yang bawa juara nih, kayak gitu-gitu tuh kayak kebanggaan sendiri gitu.
Tapi dari temuan-temuan kami itu banyak ditabrak ya.
Untuk memfokuskan pikiran kita kepadanya.
Di pertandingan pertama kita main 4-4-2, di pertandingan berikutnya kita main dengan 4-3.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
Mulai dari rempah rempah yang digunakan.
Gitu, itu efeknya malah lebih bahaya.
Untuk menghindari akibat mengerikan yang dia tahu ada di luar sana.
Lukas bakal pilih, bakal nembak sendiri, bakal nembak last shot dibanding passing ke Michael James.
Bagian kulit yang tersentuh oleh tebu terasa begitu gatal.
Selamat pagi menjelang siang Riana, bagaimana kabar Anda? Karena saya sudah mendengar Anda sedang menjalankan isolasi mandiri di Beijing.
Bisa saja sebetulnya dia tergoda untuk menggunakan itu.
Membayar biaya sekolah hingga tadi yang kita bahas bersama.
Lalu ada tanggal-tanggal untuk bayar listrik dan lain-lain.
Selain digelar saat perayaan Maulud Nabi, seni rudat yang dimainkan puluhan penari ini juga sering diminta tampil pada acara yang digelar di Puri Karangasem.
Resikonya panjang dan gak mudah untuk panen.
Dan gue kaget maksudnya dalam arti ini jarang jarang pemain yang.
Baik itu dengan IoT, Internet of Things, baik itu dengan mekanisasi, kita ramu dengan smart farming.
Namun masyarakat bisa mengambil tindakan sendiri.
Peternak layer atau ayam boiler itu juga harus bisa mendapatkan harga jagung yang baik.
Melihat situasi di kawasan Istana Negara dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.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
Otak itu akan melepaskan suatu senyawa yang namanya serotonin dan dopamin.
Oh, oke. Jadi berawalnya sebenarnya dari hobi kalian masing-masing gitu ya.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
Nah, seperti apa Bapak melihat ke depannya dengan merger ini, kemudian juga solusi tadi selain pendampingan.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
Menambah nilai estetika dan memberi kesan lebih higienis.
Berarti kalau dikalikan tiga itu udah berapa juta yang harus diverifikasi konten ini.
Kalau aku legenda ya, legenda itu dalam artian apa gitu.
Lantas apa saja yang diperbaiki agar permasalahan tadi tidak terulang dalam pelaksanaan haji tahun ini?
Sekarang perahunya masih kecil, yang kita makan itu dari perahu kecil.
amanah undang undang pasal dua puluh delapan ayat satu mengatakan bahwa amanah masyarakat harus selalu sehat lahir dan batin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
Ini adalah upah minimum seperti itu.
Dari situ saya kepikiran untuk buat jus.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
Harga beras terus meroket ya Pak dalam beberapa pekan terakhir ini.
Kita pasti sudah tidak asing lagi dengan nama Gundala atau Sri Asih.
Kebutuhan yang utama biasanya dari pelet karena sudah begitu banyak kandungan di dalamnya.
Besar kemungkinan kenaikan harga BBM ini dapat mendongkrak inflasi di atas 9% pada akhir tahun ini.
Dijatuhkan, Bang Jo hingga kini masih belum ingin melihat video viral penganiayaan anaknya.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
Di lingkungan orang-orang China, orang-orang lokal, dan juga temannya juga banyak orang lokal.
Itu mengatakan akan mengevaluasi sistem distribusi tadi.

Sirekap itu sebenarnya satu sistem yang dipakai untuk mengontrol rekapitulasi manual.
Ya, jadi biasanya lab-lab yang terhubung dengan sistem informasi di Kementerian Kesehatan.
Yang olehnya ketika di bumi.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
Penggunaan aksesoris yang tidak sesuai standar.
Yang artinya kota di kaki gunung dekat muara dan laut.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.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
Agar mereka tidak direpotkan pada persoalan ini.
Sesi tanya jawab antara calon presiden Anggi.
Kelas kelas pun didesain menyatu dengan alam dengan bahan ramah lingkungan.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
Agar warga tertarik menggunakan sarana angkutan yang tergolong tua ini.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
Seperti proses management lah ya, semuanya harus adaptif dan sesuai dengan.
Ini pilihan terakhir buat kalian.
Pemilihan material roster dapat disesuaikan dengan beragam konsep hunian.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
Nah, itu dia tuh. Logat logat susah hilang lah.
Cukup berpengaruh begitu ya Pak faktornya dalam hal ini untuk memperlancar mudik begitu?
Korlantas Polri juga akan melakukan pengaturan lalu lintas.
Semua di sini aku ajak bahasa Jawa.
Kenapa mereka berobat ke luar negeri.
Hakim pun mengatakan tidak ada satupun hal yang meringankan Mario Dandi.
Sama seperti saya bikin Dell, saya bikin SMA Unggul Dell.
Bapak Rudi dan Ibu Natalia.
Maupun belajar membaca maupun berhitung.
Terlihat suasana menegangkan, orang-orang juga antusias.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
Sementara itu di Jakarta Timur, seekor ular sanca kembang dievakuasi dari bawah tangga sebuah showroom toko furnitur di kawasan Matraman pada Selasa siang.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
Ini ada pihak dari kampus mungkin yang bantu atau pihak-pihak tertentu gitu gimana?
Terakhir kan Baja Amin nih.
Para pemain pun tak harus dituntut untuk bermain dengan teknik sempurna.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
Secara sistematik perlu diuji melalui survei.
Oke Mas, ini kalau misalnya di saat bulan Ramadan seperti ini tuh apa sih bedanya?
Masih ada waktu Bapak ingin dimanfaatkan?
Tapi nggak kelihatan kayak lo tuh lagi apa gitu.
Itu sebenarnya di seluruh dunia atau di Indonesia saja?
Kita kan khusus produk sendiri.
Dan sudah jelas ciri atau identitas mereka memang harus menampilkan ritual atau seremoni yang aneh yang saya katakan tadi.
Sementara itu, menurut Kepala Unit Keselamatan Berlalu Lintas Satlantas Polrestabes Bandung, Indah Puspasari,
Namanya memang tak lazim, namun penamaan tersebut sengaja dilakukan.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
Nah, ini adalah isu perbincangan di media sosial pada tanggal 22 April sampai dengan 23 hari ini.
Pas hari haknya.
Muncul dan itu ternyata menjadi salah satu trending topic.
Yang diberangkatkan ke Tanah Suci ya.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
Tapi kan ada banyak brand juga kan.
Anda bisa lihat berapa perbandingan antara muka saya sama cobek ini ya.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
Siapa sih yang jago bekas sekolah gue.
Mas Akmal sendiri melihatnya seperti apa, Mas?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
Bukan menciptakan bantuan sosial.
Itu adalah PR besar pertama yang tidak pernah apa ya?
Impresi dari gigitan pertama saya di Slim Toast ini adalah
Hal ini menunjukkan bahwa salah satu kendala terbesar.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

Saya dengan sungguh-sungguh meminta pengampunan atas dosa saya.
Lokasinya berada di kawasan Kauman, yaitu Pasar Sore Ramadan Kauman.
Kalau buih pada air banyak, maka dipastikan kasur penuh dengan debu dan tungau.
Namun bisa juga dilakukan oleh keluarga jemaah selama memenuhi syarat.
Oke, tadi Mas Iman kan bilang kita berupaya kok gitu deketin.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
Jika terjadi perbedaan kiri dan kanan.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
Ntar dulu, dijelasin dulu apa yang udah dikasih pemerintah.
Memiliki pengalaman hidup yang buruk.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
Keduanya dimakamkan setelah ibu kedua pelaku sepakat untuk menguburkan keduanya di kampung halaman.
Ataukah sebelumnya memang dari segi manajemennya sudah agak tidak baik dan ketika diberikan tanggung jawab, kemudian mereka juga tidak melakukan upgrading, inovasi, sehingga kondisi ini menjadi sesuatu yang semakin buruk, Mas?
Semua diselamatkan oleh anugerah Allah.
Sekretaris Jenderal Asosiasi UMKM Indonesia.
Arief, kalau kita bicara tadi Bapak menekankan ini sepertinya keputusan tidak populer.
Lalu juga sebenarnya Bonyok juga nggak tinggi-tinggi banget sih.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
Satu, peningkatan kualitas manusia.
Pewarnaan alam menggunakan bahan bahan yang berasal dari alam.
Nanti di akhir tahun akan ada puncak konsumsi nomor 2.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
Pak Ali masih menggunakan arang untuk mengolah ayam gorengnya.
Agar penggunaannya sesuai protokol uji klinik yang ditentukan.
Kita berkunjung ke teman kita yang lain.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
Apakah mungkin KPU itu diangket atau tidak.
Ia mengatakan bahwa hal ini bisa menghemat APBN hingga 16,8 triliun rupiah per tahun.
Saat pola makan yang kandungan isoflavon, yaitu zat yang ada dalam kedelai, itu kandungannya cukup tinggi diasup oleh seseorang.
Iya, dia kan sekamar sama Sultan waktu di Cirebon.
Sekarang saatnya saya mencari asupan makanan berat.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
Ya kan ya namanya juga mau PSBB lagi kan nggak mungkin kita ketemuan.
Yang mendampingi bahkan tiap kloter kan.
Tapi dari tahun pertama itu sempat merasakan 19 jam waktu puasa di sini.
Sama KPK itu kan kecil banget, Mas.

Berbagai cara dilakukan untuk mengatasinya.
Tuhan menginginkan keselamatan setiap orang, dan kita harus meyakinkan hari demi hari adalah suatu gambaran bahwa kedatangannya pasti akan jauh lebih dekat lagi.
Ini kita udah ngobrol segala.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
Di mana apabila terjadi kejadian tidak diinginkan, apalagi yang fatal seperti sekarang sampai ada kematian,
Di dataran tinggi lereng Gunung Sumbing inilah sekitar 80 ribu batang pohon kopi ditanam sejak 10 tahun terakhir.
Bahwa pemain-pemain yang dipanggil inilah lebih baik daripada pemain yang tidak dipanggil.
Serta membantu untuk memperbaiki kulit yang sudah mulai menua.
Dwi Andreas Santosa, Guru Besar IPB, dan juga ada Kepala Badan Pangan Nasional, Pak Arief Prasetyo Adi.
Yang kedua harus ada edukasi publik ya.
Bahkan terbaik masuk dalam pegawai terbaik ini memang menjadi polemik karena dengan adanya nama-nama ini muncul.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
Maka yang tidak punya kartu barcode tadi dia nggak bisa membeli 3 kilo.
Kalau dari materi ya mungkin ini kecil banget gitu.
Jadi orang-orang luar, orang-orang lokal.
Terhadap apa yang mereka keluhkan selama ini.
Dengan membawa fotokopi KTP dan kartu keluarga, serta dokumen pendukung mengenai alasan pindah memilih.
tadi bu dewi sempat menyebutkan publik area sudah mulai pelan pelan dibuka
Wushu pada dasarnya adalah sebuah seni bertempur atau bela diri.
Biasanya kita juga ada meeting untuk exec.
Hanya itu untuk anunya kita toleransi masalah.
Nanti akan kami tanyakan kepada kepolisian yang bertugas.
Nah, oleh karena itu makanya dari sisi efektivitas bukan hanya alokasi ya.
Sama di kejuaraan dunia di Prancis urutan 4 dan 5.
Untuk melakukan 3T, 3M, mengawasi zona isolasi, dan dikerjasamanya adalah kolaborasi yang melibatkan lurah ataupun desa.
Dihargai dan dikerjakan secara profesional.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
Meneliti dan belajar di lebih dari 150 perusahaan, institusi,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
Yang kita bakalan nemenin Anda semua dan juga ngobrol-ngobrol gitu ya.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
Ya, kita per hari kadang bisa keluar knalpot 5 biji, 6 biji.
Kita nggak akan pernah punya kepastian pasar, kita tidak akan pernah tahu harga, kita akan selalu ketinggalan dengan masalah ini.
Atau dalam bahasa Korea disebut sebetton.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
Nah, jadi perlu diuji apakah argumen etik ini dibeli atau tidak oleh masyarakat secara umum.
Ada yang lewat selang dari tetangga.
Hibah kereta bekas dari Jepang pada tahun 2000.
Ya umpamanya akan gue cairkan di Ramadan tahun berikutnya gitu misalnya. Oke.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
Tapi bedanya kerja malam biasa sama kerja malam di saat Ramadan.
Ini besi ya, Bang? Bahan bangunan ya?
Ada rasa apa ya, beda aja gitu dimakannya.
Membuat tubuhnya menjadi lebih sehat di usianya yang sudah lanjut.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
Untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Kecuali daerah-daerah sana, daerah Blubuk, daerah Kerawang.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
Semua hubungan dibangun dalam konteks waktu.
Maka pada saat itu ternyata ada juga keinginan dari masyarakat, kami juga perlu mendapatkan layanan yang baik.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
Saya mengunjungi tempat milik Holidin.
Ikhtiar. Ikhtiar kita meditasi ataupun nanti puasa.
Yang berkedok trading yang kemudian ternyata tidak.
Yaitu yang pertama tadi seperti Mbak Okta.
Kita butuh pertumbuhan ekonomi bukannya 5%.
Ada banyak orang bule sih yang pindah ke Indonesia.
Dia tahu kita akan menikmati.
Surabaya, Kabupaten Gresik, dan juga Kabupaten Sidoarjo. Ini untuk Kabupaten Sidoarjo masih berstatus zona merah. Hingga Selasa siang, pembatasan yang masih dilakukan di PPKM level 3 ini adalah penyekatan antar kawasan.
Ditemui di Jalan Lingkar Ajibarang pada Senin malam, pria yang bekerja sebagai tukang pijat ini masih terlihat bugar.
Ayo kita push untuk emergency session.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
Maka akan ada harga yang secara tidak langsung.
Kesempatan kita itu tidak sebanyak laki-laki gitu. Mungkin.
Saat ini di pasar otomotif Indonesia hanya tersedia 5 tipe produk kendaraan LCGC.
Menuntut semua manusia yang tinggal di dalamnya.
Jujur aja ketua umum saat ini luar biasa.
Hormatilah ayahmu dan ibumu.
Pak, terakhir sedikit saja, apakah petani cabai diuntungkan dengan harga yang begitu melonjak saat ini?
Vaksin AstraZeneca itu sudah dilakukan quality control untuk menjaga keamanannya.
Di mana banyak orang yang harus gulung tikar.
Polemik masuknya warga negara asing.
Seperti misalnya science sampai ke yang lebih
Adalah krisis ketimpangan antara supply dan demand.
Itu udah otomatis, nggak ada wilayah tengah.
Hal ini terkait dengan beberapa komponen yang pemeriksaannya dilakukan di pabrikan.
Justru kemarin kita ini malah hitung hitungan kita harusnya kondisinya baik ya.
Menggunakan agen-agen hayati.
Ya, langsung aja masuk ke dapur. Ini langsung dapur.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
Saya akan ajak Anda untuk jelajah Nusantara ya kali ini.
Ketika saya latihan terus tapi nggak dapat minute play.
Sehingga berdampak pada jutaan orang.
Atau kepada siapa pun juga kan harus dilacak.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
Tapi seharusnya kita jangan pernah luntur, karena Tuhan kita, Tuhan yang selalu akan menepati janjinya.
Bisa membeli 30 sampai 50 bungkus.
Memang tidak sebesar ketika ia berkeliling.
Itu akhirnya diikuti oleh seluruh kawan-kawan bupati wali kota.
Harga jamu sehat pria komplit ini Rp15.000 per gelas.
Mas Toto, tapi yang menarik adalah dan menjadi sebuah PR, hutangnya terus berjalan ya Mas ya.
Ayam bakar, dendeng balado, ikan bakar dan goreng, serta berbagai makanan khas Minang lainnya.
Nah, setelah proses pencetakan ini, lalu kemudian diapain?
Gue udah ajak mulu tiap minggu main go-kart rental.
Ku 14, angkatannya mereka Anthony Erga.
Atau pemisahan kelompok sosial.
Nah, PC-PC itu saya melihat memang kecenderungannya.
Saya akan tanya ke Pak Ariyandi nanti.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
Ekspektasi katakanlah demikian dari pihak Panglima TNI akan bisa terrealisasi di lapangan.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
Sosok Naomi cukup unik. Perempuan pemeluk Kristen Protestan ini maju sebagai calon anggota legislatif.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
Yang dibawakan oleh Tari Nusantara Sydney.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
Lu kan sekarang lumayan tinggi ya berarti ya.
2 SKS hukum acara tata negara atau pengantar hukum acara konstitusi.
Pernah dicoba untuk dirubah.
Banyak orang yang tidak mengetahui akan adat istiadat yang ada di Kabupaten Muara Enim sendiri khususnya seperti itu.
Ternyata itu dulu saya pikir hanya kesenangan waktu kecil.
Fenomena ini cukup aneh karena kuota LPG subsidi masih banyak dan PT Pertamina sebagai pemasok LPG memastikan bahwa stok masih berlimpah.
Nikita White, pengkampanye isu internasional untuk Amnesty International Australia.
Kakor Lantas Polri juga mengimbau para pemudik arus balik.
Ragam jajanan khas Indonesia ini sekilas terlihat sama bentuknya ya.
Kebohongan membuat pemenjaraan diri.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
Tentu masih mencoba kreasi olahan minuman kelapa lainnya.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
Begitu juga para ketua ketua umum partai politik ya.
Untuk kita berikan juga ke Korlantas ya, biar untuk membantu komunikasi dengan baik.
Namun pandemi memukul bisnis sampai separuhnya.
Tiket akan dijual di website PSSI.
Tapi tentunya kita pun juga di Indonesia harus berusaha agar supaya COVID di tempat kita bisa segera tertangani.
Satu proses pengambilan keputusan yang mendengarkan banyak pihak.
Artinya meskipun ukurannya masih sama,
Yang memisahkan antara sari tebu dengan batang tebu.
Namun sebelumnya kita akan mengikuti satu persembahan menarik.
Tapi mereka sangat-sangat menghargai. Kadang ketika di kelas, ketika mereka makan atau minum juga kadang meminta maaf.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
Orang bisa gunakan untuk berkolaborasi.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
Yang biasa kita latihan megang pelatuk begini.
Tentu pasti ada motif lain gitu.
Saya kira spiritnya itu, Mas.
Ini peraturan 10 tahun 2007 gitu.
Petugas nantinya dapat membuat penjadwalan ulang untuk vaksinasi PCV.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
Presiden dan juga wakil presiden.
Single seater sama yang kayak rally gitu beda nggak sih helmnya?
Kelompok warga ini mengatakan sudah saatnya aturan tersebut.
Dalam proses ini tambahkan juga pewarna makanan berwarna kuning untuk mempercantik tampilan. Ini masih berat. Masih, Mas. Masih ya? Oke.
Sampai kapan pun sepak bola kita akan busuk.
UCI MTB Eliminator World Cup 2022 di Palangkaraya nanti merupakan seri balapan ke-8 dari total 11 seri yang telah diagendakan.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
Salah satunya yakni mensukseskan Anies Baswedan sebagai calon presiden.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
Ini adalah untuk rest.
Tapi juga tetap mengedepankan protokol kesehatan dan juga kita semuanya bisa sama-sama menghindari wabah pandemi COVID-19 ini.
Kayak baru bisa ketemu kan November. Tahunan.
Akhirnya perlahan-lahan tuh bisa menurun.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
Lakukan monitoring selama ini sekitar 80% mereka selalu kembali ke Teluk Saleh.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
Sehingga kemudian yang tersaring itu betul-betul putra-putri terbaik bangsa ke depan.
Ini memang kalau kita lihat ini kan dikumpulkan dari 5 platform media sosial.
Kesulitan mencari sepatu yang sesuai dengan ukurannya.
Membeli bakpia di toko oleh-oleh menjadi suatu hal yang biasa dilakukan para wisatawan.
Perpaduan sayur nangka muda dengan telur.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
Berikan kesempatan kepada calon presiden nomor urut 2.
Sebelumnya tragedi Kanjuruhan menewaskan 133 orang penonton.

Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Capaian vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun di ibu kota.
Aku ngambil di sini tuh pertama harganya miring.
Berada di Kampung Bayan Kerajaan, Kecamatan Banjarsari, Kota Surakarta.
Untuk kita ikut di Liga Thailand.
Angka-angka baru ini menyoroti perspektif alternatif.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
Akan didahului oleh kendaraan yang mempertahankan atau mengendalikan kecepatan.
Dipenuhi dengan kebahagiaan dan ucapan syukur yang luar biasa.
Mereka lebih pilih kerja dibanding basket.
Sementara itu, dalam satu mangkuk porsi makanan Lebaran yang berisi ketupat,
Ramayana Monica, mahasiswi Fakultas Hukum semester 10.
Tapi waktu hari raya Idul Fitri.
Walaupun jumlah kasus kalau secara kumulatif belum setinggi yang seperti waktu tahun 2020.
Sebenarnya stok beras nasional ini amat sangat berlebih.
Baik, semoga cepat surut ya banjirnya.
Akan mengembangkan kampanye beli produk lokal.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
Terus yang kedua, pada saat itu kami sempat.
Biak Numfor memiliki sebuah fenomena alam yang dikemas menjadi festival budaya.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
Hensiliana Thomas, salah satu pemilik Taman Wisata Puncak Mas mengatakan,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
Kita lihat sisinya yang lain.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
Selain untuk ventilasi, ini juga digunakan untuk lorong jebakan.
Bisa juga campurkan cabai dan terasi sesuai dengan selera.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
Presiden Joko Widodo minta jajaran pemerintahan bisa meningkatkan produksi pangan dalam waktu dekat ini.
Oleh karena itu saya mengatakan sebenarnya ini kan bagi bagi jabatan, bagi bagi kekuasaan yang sebenarnya ban serep bagi para menteri.
Juga mengakibatkan Tiongkok terkendala terkait dengan kondisi ekonominya.
Upaya itu di veto juga.
Kalau sekarang ya udah, gue udah jalan sendiri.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
Mereka tahu tempat persembunyian rahasia di sana.
Bahan yang akan kita gunakan nanti untuk menjadi salah satu tenun ikat.
Terus push up biasanya 80 kali juga.
Adalah menyediakan benang dengan harga yang lebih murah serta sistem beli putus dari penenun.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
Hanya mengingatkan kita semua. Ya sekarang makanya kita ngomong nih supaya komunikasi publik jelaskan.
Untuk meringankan biaya hidup mereka.
Itu melalui percobaan tiga kali.
Yang pertama tadi yang disampaikan oleh Pak Edi Surya juga ya.
Tetapi kita menentang adanya forced displacement, forced.
Dokter juga kita dengerin, tanyain semua.
Dia coba cari satu persatu kantong-kantong yang dia ambil tadi.
Salah satu cara menyenangkan untuk tetap bugar adalah dengan mengikuti line dance.
Ini untuk cover sampai dengan memang benar-benar panen raya sebulan, 2 bulan ke depan gitu ya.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
Menggunakan kieri atau parut kelapa dan kayu bakar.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
Seperti dana darurat dan juga proteksi asuransi.
Tanaman tebu memiliki bulu-bulu halus yang terasa gatal ketika dipegang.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
Nah, memang kalau kita vaksin AstraZeneca ini, kalau kita tahu bahwa sebenarnya dia itu adalah yang merupakan platformnya berbeda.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
Serabi merupakan kudapan berbahan dasar tepung beras.
Biasanya apa sih yang membuat.
Dalam industri perfilman gitu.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
Tapi rasanya saya masih mau menjajahi pasar Cihapit.
Alhamdulillah dapat SIM baru dengan ujian praktek mengulang 2 kali.
Mengatakan pada acara Today dari Channel 9.
Tadi lebih, kita kan tahu dia suami istri pembalap ya.
Dalam memperkuat timnas menghadapi Irak dan Filipina dalam kualifikasi Piala Dunia kali ini, Pak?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
Seperti apa sebenarnya teknik menabung untuk freelancer agar finansial tetap aman?
Dr. Umar menambahkan salah satu cara untuk mencegah kelelahan mata.
Serta pemantauan amblesan air tanah yang berkelanjutan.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
Nah, ini kelihatan jam-jamnya kapan harus kontraflow satu lajur, dua lajur, dan tiga lajur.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
Setiap menanam, petani akan mengisi data tentang tanaman apa yang ditanam, berapa jumlahnya, dan berapa luas lahannya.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
Kami hitung nanti dari 4 gerbang utama itu.
Lu kalau misalkan ngeliat Widhi pasti sering banget berdua sama Felix.
Warga bahkan menandai kampung mereka dengan tugu mirip Monas.
Misalnya di Sanur Bali, kita akan memberikan kelonggaran untuk dokter tersebut bisa berpraktek di Indonesia.
Saat ini kita pusatkan ada dapur umum di Balai Kota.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
Sekarang kita akan tambah PET scan di seluruh provinsi, sehingga seluruh provinsi akan punya PET scan untuk memeriksa penyebaran tumor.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
Sehingga jumlah total nanti kedelai stok kita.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
Selanjutnya, kerupuk mie kuning masuk dalam proses pengukusan.
Walaupun bisa lah fundamental ya kan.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
Wah, tahu gitu tadi kita janjian dulu buat virtual photoshoot ya.
Dari masih SMA itu kan udah mulai latihan juga, bagi waktu kuliah, bagi waktu.
Oleh salah satu koalisi masyarakat sipil ke KPK.
Ya mungkin bisa habis sekitar
Diproyeksikan belum menurunkan suku bunga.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
Nah, itu kan perlu juga dapat pertimbangan pertimbangan dari DPR.
Ya, salam juga untuk warga negara Indonesia yang ada di sana meskipun masih harus terbatas aturan lockdown ataupun pembatasan sosial.
Dari mulai public speaking hingga berbagai jenis olahraga.
Namun dalam konteks puasa, takjil bermakna menyegarkan berbuka puasa dengan makanan yang manis khas daerah tersebut.
Sholat Idul Fitri kita akan bagi dua sesi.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
Kemudian pembuatan berita acara yang lewat dari batas jadwal yang ditetapkan oleh KPU.

Namun sebelum ke sana, kami sendiri Kompolnas akan berusaha bisa hadir dalam gelar perkara nanti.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
Kami pernah hitung, cost yang ditekan dengan smart farming ini 70%.
Yang berdampak pada kesehatan mental mereka.
Sehingga memang ini diperlukan kolaborasi, sinergi dari seluruh kementerian dan lembaga, termasuk private sector, pelaku usaha perberasan.
Dia bisa masuk ke platform yang lain.
Karena bagaimana dalam proses kampanye di pemilu yang lalu memang cukup banyak garis perbedaan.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
Kita survei seismik, survei geologi, survei penginderaan jauh, melihat kelurusan dari permukaan dari lidar drone itu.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
Akan peninggalan budaya, sejarah,
Kami hanya melihat dari secara keseluruhan.
Itu kan tidak kecil. Kalau dijumlahkan tadi 8 miliar lebih gitu kan.
Hal ini karena susu dianggap memiliki segudang manfaat yang penting bagi kesehatan.
Setelah menyusuri sekitar 500 meter dari pintu 2, sampailah saya di Goa Belanda.
Mereka dipandang dengan model-model pendidikan modul seperti itu.
Di luar, image di dalam juga itu lebih banyak negatifnya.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
Namanya kita antri kuliner nasi buk khas Madura.
Sesuai dengan dokumen kependudukannya.
Kok tapi berarti basic tinggi itu.
Sehingga pas ketemu sehari setelahnya.
Melihat kekuatan yang lebih bagus dengan fleksibilitas.
Penyelidik di Jepang sedang mencari tahu mengapa sebuah pesawat penjaga pantai.
karena kalau saya memandang sebagai juri sejarah saya tidak akan memandang sebagai juri sejarah
Sekilas, proses pembuatan mie di warung kopi ini mirip seperti bikin mie instan pada umumnya.
Nah, gula yang digunakan dalam kinca ini adalah gula aren.
Tetapi kalau tidak, maka kondisi sulit akan dihadapi masyarakat kita di saat Natal dan Tahun Baru.
Yang kemudian tertular dan terinfeksi COVID-19.
Sehingga muncul istilah school bullying.
Bisa jadi masuk ke pos pengeluaran bulanan dia.
Tidak menunggu lama, saya langsung diajak ke dapur untuk melihat dan mengikuti proses pembuatan bubur kacang hijau.
Memang masa tunggu atau waktu tunggu kereta satu ke kereta lainnya ini masih sekitar 20 sampai 30 menit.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
Dengan tujuan untuk perdamaian dunia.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
Kalau rumah sebagai investasi, artinya kita mengharapkan adanya kenaikan rumah.
Kalau Wing Chun ini untuk pertarungan jarak dekat dia.
Ya kan kalau beli tenun NTT khususnya Sumba ya bisa bunyinya itu udah puluhan juta.
Kedua orang tuanya merupakan pasangan legendaris.
Ya sebenarnya secara umum bisa diapresiasi lah.
Salah satunya dipengaruhi oleh harga gabah kering giling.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
Satu, kalau Jokowi itu masih berlaga untuk kedua kali.
Semoga keberadaannya masih bisa dipertahankan ya.
Nah, kemudian saya bikin riset kecil sama Eric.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
Untuk mencegah adanya kesalahan identifikasi plat nomor kendaraan.
Negara punya kewenangan, tapi sekali lagi pengetahuan dan situasi di lapangan kita harus berbicara dengan stakeholder.
Reptil sendiri merupakan hewan yang cukup sensitif sehingga perawatannya membutuhkan perhatian khusus.
Terakhir, lakukan peregangan otot dan cuci muka secara berkala.
Selain pelayanan kesehatan, Puskeswan Ragunan ini juga memiliki shelter penampungan kucing liar.
Gitu kan ya. Tapi yang jelas.
Dengan menggunakan digital forensik nanti butuh beberapa hari segala macam.
Pemerintah berani berinvestasi dengan memperbanyak pelatihan dan menjalin kerjasama antar negara.
Selain garam dan bata merah yang dihaluskan, kelompok tani yang dibina oleh Dinas KPKP DKI Jakarta ini menggunakan bahan baku herbal sebagai campuran pengasinan.
Mulai dari menjaga suhu tubuh, suhu ruangan, dan kebersihan kandangnya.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
Sehingga sangat diminta untuk pihak industri untuk memantau betul bagaimana bahan baku jadi.
Sebenarnya sebelum tahun baru.
Yang terdeteksi membeku pada sekitar tahun 1200-an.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
Ada lebih dari 36 ribu tempat akomodasi jangka pendek di Victoria.
Kemudian digoreng dan dibalur dengan rempah-rempah yang sudah ditumis.
Tapi dari KBRI sendiri yang saya lihat dan saya terima informasinya untuk sholat Jumat diadakan.
Selamat merayakan tahun baru Solal di sana.
Jadi yang Teluk Saleh ini lebih banyak dia ke Samudra Hindia, ke Australia, lalu mereka ke Laut Banda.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
Total anak didik SDN Kedung Rejo 2 hanya 13 siswa.
Bisa jadi misalnya ada di 6 kota.
Kalau sekarang tidak dalam kendali Badan POM karena masuknya secara umum masuk sebagaimana.
Menghubungi Lizzie. Saya akan kembali ke
Kangen sama vibes-nya konser lah ya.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
Resimnya tumbang gara-gara juga krisis pangan di tahun 2000.
Kedua, beralih menggunakan transportasi publik tadi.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
Kalau dulu per subjek departemen, sekarang sudah per modul khusus.
Pak Arief, dengan stok Bulog cukup 1,6 juta.
Kan kita setiap hari harus mengadakan namanya PCR test gitu kan, setiap hari.
Meminta pemerintah daerah yang rawan bencana terus memantau kondisi cuaca selama sepekan ke depan.
Banyak lah pokoknya yang mempengaruhi gitu ya dari harga batubara sendiri.
Ketika PSSI-nya saja tidak tunduk.
Terus akhirnya pas udah mau season mulai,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

Di sisi lain, jalur distribusi pangan harus lebih disederhanakan dan juga dilancarkan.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
Ia mengatakan ada yang mengajaknya untuk menjalani ritual yang lebih ekstrim.
Itu sebenarnya CT itu keluarga juga.
Buktinya di tiap tahun yang ada pemeringkatan lingkungan.
Nah, itu artinya batu bara masih menarik.
Untuk berpindah tempat memilih, pemilih bisa datang langsung ke panitia pemungutan suara di kelurahan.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
Ia tidak awas dan membiarkan pemuda yang baru ia kenal ini membawa motornya.
Itu juga kita mendapatkan laporan dari para importir resminya.
Baik, para pendengar, menarik sekali ini.
Kalau sebelumnya Pertamina itu mau menggunakan My Pertamina untuk distribusi tertutup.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
Jumlahnya berapa banyak dari kunjungan yang memang ada ke Bali.
Kemudian diawasi posko desa bersama Babinsa dan Babin Kaptimas.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Nah, untuk tradisi tentu ada yang sama, ada yang berbeda.
Kalau memang inflasinya seperti itu, ya seperti itulah upahnya gitu loh.
Playoff ya. Udah ada jadwalnya, cuma tapi belum ditentukan siapa aja yang bermain di hari itu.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
Yang bibit-bibit di bawah kami bisa nyusul lah.
Kemudian dia saat ini belum punya uang untuk DP yang besar.
Kondisi anjing bernama Olive ini sudah terbilang tua, sehingga rentan terserang penyakit.
Merak yang begitu sibuk di pelabuhan itu.
Rendang, rendang semua orang suka rendang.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
sejujurnya bahkan kalau gue ga main bola bola gue suka banget tinggal di sini
Setiap tahun bersama saudara lain yang berbeda agama.
Cuman gue ada satu game yang gue highlight banget tuh game terakhir dia.
Maksudnya pas momen moto kapan tuh?
Pedagang mengaku mulai merasakan dampak dari kenaikan BBM terhadap daya beli konsumen.
Tidak punya hati untuk ikut membunuh orang, apalagi orang yang saya kenal baik dan pernah menolong saya.
Tapi mungkin karena itu netizen dan dia kita lihat bahwa jangka waktunya itu sangat pendek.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
Sebenarnya apa yang perlu ditingkatkan?
Begitu ada kesempatan tidur, karena pentingnya tidur mimpi, dia rebound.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
Untuk mencapai naik ke tempat yang lebih tinggi.
Idealnya jumlah puskesmas yang kita miliki sudah cukup atau masih perlu ditambah lagi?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
Ini kejuaraan dunia aja gue nomor 4, Asia mah bisa nih gue. 4 ya.
Karena Ramadan itu diharapkan pulang ke rumah cepat.
Kemudian ada supporter Persebaya yang diam-diam ini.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
Terapi dilakukan oleh Iptu Edi Widoyono yang juga Kepala Kedokteran dan Kesehatan Polres Mojokerto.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
Obat ini juga harus kita develop sedemikian rupa dengan perencanaan.
Terapi ini dilakukan agar pengendara lebih konsentrasi mengendarai sepeda motor.
Juga akan kita buka untuk mengurangi kepadatan di.
Bisa serta-merta kita katakan.
Terkait nilai, ini kami memang berdasarkan pada data yang ada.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
Nah, kemudian jangka panjang gitu ya.
Berdasarkan kawin mengawini, ya baru mereka bisa masuk untuk bergabung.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
Tanggapannya Mas Alfred, revitalisasi setidaknya sudah 30% dikatakan oleh Pemprov DKI Jakarta dari target 2.600 sekian.
Cuma nanti ada tertentu syarat-syarat yang harus disiapkan biasanya seperti itu.
Waalaikumsalam Mas Viva. Mas Viva, partai Anda tidak sepakat dengan angket, tapi malah sepakat dengan angketnya Pileg.
Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu.
Yuk, saya mau kasih unjuk nih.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
Kelompok hak asasi manusia mengatakan mereka sangat prihatin dengan lonjakan dramatis penerapan hukuman mati di Iran.
Yang harus berjuang untuk terus hidup.
Terus tapi tadi kan Tera asalnya UNJ ya?
Dia korban bully nggak ada pembelanya gitu.
Gitu. Karena saat itu tuh gue
Artinya betul-betul dibuka ke publik.
Atau menu untuk referensi atau daftar pustaka yang menunjang mata kuliah tersebut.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
Nanti ya udah lu tinggal download, lu bisa share di situ gitu.
Sejumlah warga mengakui hal ini bukan karena jarak yang harus ditempuh.
Ini tidak ketika berhadapan dengan massa atau pengendalian massa ini bukan hanya menjadi tanggung jawab aparat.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
Kita sudah memasuki termin kedua untuk warga-warga lanjut usia, lalu juga dengan warga-warga dengan kebutuhan khusus.
Kayak dulu SD gue tuh ada bola, ada kasti, terus ada basket.
Keputusan impor tahun 2024 itu kan sudah diputuskan di Desember 2023 kan.
Juga dapat meningkatkan risiko rusaknya baterai.
Cita rasa gurih dan manis pun bercampur jadi satu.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
Klub baru tapi kalau lihat sepak bolanya.
Itu lebih banyak di Laut Banda ya.
Menembak ini kan olahraga yang segmented banget ya.
Wanginya tuh kayak kita berasa lagi minum es tebu.
Bukan yang mulia, kan saya tadi belum jelasin.
Dengan dukungan atau pendekatan scientific crime investigation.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
Karena 35% dari para peserta asuransi memiliki diagnosa utama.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
Untuk menggali dan mempelajarinya.
Kemungkinan besar akan meluap pada hari Senin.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
Saya langsung tertuju pada sebuah warung sederhana yang menjual serabi.
Udah kayak yang yakin.
Dosa berasal dari Lucifer di surga.
Tetapi lima awaknya tewas.
Kita ketemu lagi dalam acara podcast Si Paling Sport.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
Kenapa saya cari keluarga miskin agar anaknya bisa sekolah langsung kerja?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
Adakah target misalnya atau perkiraan jumlah pengunjung gitu, Anya?
Nah, supaya tidak terjadi kenaikan harga yang signifikan di hilir, ya.
Mereka memiliki kemampuan untuk bekerja bersama dengan.
Agar tidak berdampak buruk bagi kesehatan.
Dalam olahraga OCR, upper body strength atau kekuatan otot tubuh bagian atas memang sangat diperlukan untuk bisa melewati rintangan yang ada.
Kan kering dulu, celup kering dulu baru diproses lagi.
Tapi ya mereka karena nempelnya kan mereka sama Formula E ya, jadi mereka muternya sebarengan sama Formula E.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
Indonesia sudah dalam kondisi darurat siber sebenarnya sejak
Sehingga harganya relatif lebih rendah.
PLN akan melakukan konversi tabung gas 3 kg.
Tapi aku dan teman-teman juga ngakalinnya kayak, oh ya udah, kita ngasih feedbacknya juga. Mereka ngasih feedbacknya dari mereka mungkin Instagram story, dari mereka ngepost gitu-gitu kan.
Salah satunya adalah trainset yang masih sedikit.
Puncak Mas memang didesain sebagai titik bagi wisatawan untuk berfoto dengan latar pemandangan indah kota Bandar Lampung dari ketinggian.
Itu jarang banget ya untuk seumuran Lukas gitu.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
Gue itu pertamanya kan memang freestyle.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
Untuk pengawasannya sehingga mereka itu tidak melakukan hal-hal yang dilarang.
Hal itu didorong kenaikan penumpang transportasi wisatawan.
Semoga bisa emas-emas lainnya atau enggak nanti di Olimpik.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
Yang diduga menguntungkan paslon tertentu gitu.
Bercerita tentang Gunung Merapi di Jawa Tengah dan di Yogyakarta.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
Dan reproduksi mereka tuh cukup lama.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
Dalam memperjuangkan hak-haknya.
Dengan membayar biaya sebesar Rp30.000, para pengunjung dapat merasakan sensasi mengayuh sepeda gantung.
Agar rem utama bekerja lebih ringan untuk menghindari panas pada kampas rem.
Cuman memang belum disetujuin aja.
Dibandingkan kemudian kubu 01 itu lebih banyak didorong oleh perbincangan perbincangan mereka yang bukan elit gitu mas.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
Baik, kalau kita lihat Prabowo Gibran cenderung lebih sering menggunakan kemeja biru muda ya, Pak Silih.
Kue sus dan eclair berbahan dasar sama, yakni air, tepung terigu, telur, dan margarin.
Pada peringatan Hari Kesehatan Nasional ke-59 ini, Kementerian Kesehatan mengangkat tema Transformasi Kesehatan untuk Indonesia Maju.
Pengunjung yang datang juga bisa membaca dan meminjam buku secara gratis.
Sudah ada gugatan uji materi yang sedang dibahas ataupun dipersidangkan begitu ya di Mahkamah Konstitusi.
Kami juga dapat informasi nih bahwa stasiun Tawang Semarang lumpuh total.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
Standar cemaran EG DEG di dalam produk jadi.
Dari Menko Polhukam, dari pemerintah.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
Yakni kode khusus berukuran sangat kecil pada permukaan emas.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
Namun karena tol ini memiliki kontur pegunungan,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
Bang Habib, prinsipnya Pak Prabowo adalah merangkul semua kekuatan politik ya.
Sebagai sumber karbohidrat, masyarakat di Asia Barat mengandalkan gandum, barley, dan beras.
Ada buatan Amerika, ada buatan Rusia.
Yang dapat memberikan solusi bagi kota dan warganya.
Ketika mau keluar dari lingkaran tawaf, bahkan biasanya diinstruksikan untuk ikutin aja keluar bentar-bentar.
Tapi ada kemungkinan buat beli alat mandiri pasti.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
Membantu dan sangat memudahkan bagi penggunanya.
Merupakan perpaduan rasa asam dan manis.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
Siapa yang bisa nunjukin di latihan ya itu yang main.
Juga mereka bilang kalau mereka engaged dan mereka menikah.
Pak Presiden kan menyampaikan menurunkan stunting dari 21 ke 14% sampai.
Barulah kemudian dia boleh ambil alokasinya untuk bersenang-senang atau yang memenuhi FOMO atau YOLO-nya itu. Ya.
Ketemu, mereka ngobrol berdua, akhirnya Budi hubungin saya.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
Yang paling banyak kan di Asia Pasifik, khususnya Tiongkok dan India.
ikan paus pilot di kelompok megafauna laut di mana ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai
Jadi selama saya pensiun 3,5 tahun itu.
Sebenarnya tidak ada oposisi non oposisi.
Kita memulai langsung investasi 20%.
Artinya ada 4 provinsi baru dibandingkan dengan tahun sebelumnya seperti itu.
Karakteristik wisatawan asing yang akan datang ke Bali, termasuk syarat sudah divaksin.
Pada periode Mesolitikum atau tertera sekitar 85.000 tahun sebelum Masehi.
Pak Arief, kita ingin bicara mengenai alasan pemerintah khususnya Badan Pangan Nasional.
Kadang-kadang juga ada bos-bos juga gitu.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
Sepertinya terutama cakwe dulu ya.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
Salah satu hotel yang menyajikan aneka kuliner santap sepuasnya.
Ini tadi pagi, saya mau cerita sedikit ya.
Meningkatkan pasokan properti sewaan adalah solusinya.
Agar penerapan micro lockdown berjalan efektif di provinsi-provinsi tersebut.
Ada juga yang mengasosiasikan Anda pro-Yahudi dengan treatment seperti itu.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
Nah, ini Bu Dewi, kita bicara lagi soal bagaimana Ramadan di Denmark.
Kalau gue lebih ke New York Knicks sih.
Nah, terus saya nggak sebut PT-PT mana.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
Kita bicara mengenai harapan dan upaya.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
Bahkan seharusnya tidak hanya dari tes wawasan kebangsaan ini, latar belakang, integritas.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
Saya ingin jelaskan dulu mengenai masalah posisi politik Indonesia.
Beda banget. Eh, tapi kita buka-bukaan aja deh. Bayarannya kalau secara virtual sama kalian manggung di festival musik gitu, gedean mana, Reza?
Silahkan menyimaknya di situs kami pada alamat.
Bagaimana pendataan yang terpantau di sana, Nur Hadi?
Dia sudah langganan sejak
Dari sisi itu, Koalisi Pejalan Kaki masih menginventarisir dari seratusan jalan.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
Kemenangan dan kekalahan yang mereka punya.
Keterlibatan seorang profesor dan guru besar dalam kasus tindak pidana perdagangan orang.
Para caleg dan partai politik berupaya menunjukkan eksistensinya.
Pak Toto Adi Hermanto selaku pemilik dari Batik Serasan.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
Persyaratan tentang SNI misalnya.
Saya menuruti Tuhan bukan untuk diselamatkan, tetapi karena saya telah diselamatkan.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
Khususnya orang-orang Indonesia di sini, kita pasti harus ada cendol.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
Apakah nanti kita akan melimpah kemudian.
Untuk mencicipi kuliner yang nikmat. Ada bubur ayam di daerah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Untuk terjebak dalam konflik of interest.
Atau sampai kadar air dalam nira tebu menyusut hingga 80.
Medis dan juga perkembangan penyakit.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
Sebenarnya kalau dibicarakan kumpul.
Abang itu merasakan betul apa yang dirasakan rakyat ya Bang ya?
Itu ada nembak slow dan fast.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
Kalau itu dibalikan lagi kepada, mohon maaf dengan sangat ya, dengan kawan-kawan DPR juga kan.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
Mereka sanggup untuk mendevelop obat obatan di negaranya sendiri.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
Berbeda dengan Sinovac ataupun Sinopharm.
Saya tidak kunjung mendapatkan ikan.
Saat ini di pasaran banyak tersedia beragam merek dan jenis sepatu olahraga yang dapat dipilih.
Wagyunya di sini dia medium rare, yang dikunyah juicy dan favorit saya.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
Barulah ya KCI mau tanda tangan MOU dengan Inka.
Bahkan sampai dengan saat ini, kami sudah boleh menyelesaikan suatu pembahasan tentang sorga yang Engkau telah sediakan bagi kami umat-umat-Mu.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
Untuk level IBL belum. Karena apa?
Pangan bisa stabil, petani sejahtera, dan di situlah kunci kesemuanya.
Semuanya bisa dipadupadankan dengan nasi putih dan sambal.
Kalau saya dulu mainnya softball, jadi mungkin nggak terlalu begitu beda jauh ya dari kalau slow pitch.
Tapi itu pun nggak tiap hari ya maksudnya.
Baik, jadi kalau kita membaca lagi hasil surveinya itu kan adalah rata-rata pengeluaran yang dilakukan oleh konsumsi rumah tangga.
Dengan anak sekarang, apa namanya, pandangan anak sekarang.
Itu kita ada big event yang coming up, tapi kita nggak tahu nih boleh sebut atau nggak.
Nah, kalau kebutuhan 2,5 juta ton.
Juga diterima di Fakultas Kedokteran Unair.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
Untuk mendapatkan wajah yang lebih simetris.
Kita akan memasuki satu segmen yang sangat menarik.
Merasa lega karena sudah diterima, saya pun berjalan mengelilingi kampung adat Praijing.
Reptil itu yang paling penting itu suhunya nih.
Emang kita ini negara apa? Di negara lain juga kayak gitu.
Kalau kita masih ingat kan vaksin itu tujuannya melatih sistem kekebalan tubuh kita.
Semarang. Selain itu kita juga akan bahas ya tips melakukan perjalanan jarak jauh selama mudik ini.
Penutupnya ya. Nah, ini saya nyoba yang ini, Pak.
Munawar Khalil menjelaskan, untuk korsleting atau hubungan arus pendek listrik pada kendaraan dipicu oleh beberapa hal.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
Tapi memang kita harus akui ada persoalan learning loss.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
Suara musik yang keras ini juga menjadi penanda.
Westlife akan kembali ke Indonesia tahun depan.
Saya juga berkesempatan untuk mengunjungi gereja Advent di Tobelo.
Hampir 700 tahun yang lalu ya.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
Nadira sempat dibawa ke tiga rumah sakit di Jakarta Selatan.
Sedangkan saya sendiri karena saya bukan background musik.
Yuk kita ke tempat pertama untuk sarapan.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
Jangan-jangan dua poros ini Cak Imin yang akhirnya dijegal nih.
Saya kurang pasti bagaimana menjawab pertanyaan itu ya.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
Iya beda. Gue SMA 116 nya, yang PPOP Jakarta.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
Borneo dan Satria Muda akan bermain di.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Betul, jadi kereta api Turangga itu relasinya berangkat dari Surabaya Gubeng menuju ke Bandung ya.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
Untuk menjaga stabilitas harga di tengah naiknya harga minyak dunia, pemerintah hanya mengizinkan kenaikan harga Pertamax menjadi Rp12.000.
Kali ini kita menyapa dari Kota Solo.
Diikuti gamers berbasis PC sebanyak 25%, lalu sisanya merupakan gamers berbasis konsol.
Itu akan ke semua tubuh apa ke bagian kulit yang memang sering terpapar?
Zona playoff ya di IBL Tokopedia 2023 gitu. Ya mungkin ini Chen, gue kasih jadwal mungkin ya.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
Soalnya enak aja sih, Mbak, bikin moodnya naik.
Yang ditempatkan di Jalan Lintas Sumatera dan juga Jalan Tol Trans Sumatera.
Tapi kita bahas soal sentimen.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
Ada temen gue yang lebih fun lagi gitu kalau diajak main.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
Yang tidak kalah menarik, ruangan penuh dengan bunga.
Nah, kalau memang penerapan HET ini dievaluasi kemudian tidak dilanjutkan di akhir Mei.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
Fitnah atau fakta nih kok gamesnya.
Itu orang yang mabok nggak boleh masuk stadion.
Yang pergi juga kebetulan orang yang latahan.
Sekaligus kalau kita melakukan perluasan sasaran vaksinasi kepada usia remaja dan juga kepada usia di atas 18 tahun.

Awalnya hanya rumah panggung dari bilik,
Awalnya Mbah Sum membatik di dalam rumah.
Di antaranya seputar imbauan tidak mudik di masa pandemi.
Tadi misalnya CNN itu menayangkan itu ya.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
Nanti puskesmas akan memberikan evaluasi.
Bukan karena ada makan siang gratis kemudian konsumsi meningkat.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
Video nggak yang belajar dari dulu sih.
Udah makan asam garam di playoff. Si.
Mas Jose mengikuti apa yang sudah dijalankan oleh senior-seniornya sesama caleg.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

Mereka mendesak warga untuk terus mendapatkan vaksin terbaru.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
Beberapa staff kami yang local staff yang warga negara Denmark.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

Terima kasih banyak telah menyediakan bagi kami jawaban Alkitabiah.
Iya, emang udah ini apa bukan menjanjikan, maksudnya masa depannya tuh ya paling nggak usah kepikiran masa tua gimana gitu. Iya, udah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
Semangat merah putih ini mudah-mudahan bisa menginspirasi adik-adik di daerah ya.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
Yaitu transformasi layanan primer, layanan rujukan, sistem ketahanan kesehatan, sistem pembiayaan kesehatan,
Setelah halus, tumis dalam wajan dengan minyak goreng panas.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
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Setiap perhelatan olahraga selalu memberikan dampak terhadap kota penyelenggaraannya.
Betul. Jangan sampai.
Goa berisi diorama yang menggambarkan
Tapi batu bara udah terjamin dan kita lihat dalam peradaban dunia, negara-negara maju seperti Amerika Serikat, Inggris, Jerman.
Dan ini sudah 25 tahun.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
Ya, gue sengaja kosongin hari lah, di hari itu gue nggak kerja gitu.
Nah, ini bagaimana? Apakah sudah ada usaha dari pemerintah dalam hal ini, Bapak?
Anda sudah berhasil keluar sejak gempa terjadi atau guncangan terjadi.
Dalam melakukan kegiatan pemeriksaan terhadap sejumlah tersangka maupun saksi dalam kasus korupsi.
Mereka tidak menggunakan alat yang sudah bekas digunakan, Bu.
Teknologi ini dinamakan modifikasi cuaca milik Balai Besar Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Tapi benarkah superfood yang satu ini bisa membangkitkan gairah seksual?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
Boleh tolong ceritakan sedikit prosesnya itu seperti apa?
Apakah sebelum PJJ pendidikan kita itu mengalami learning loss juga?
Paling pantas dia masih layak banget buat main di IBL sih.
Untuk harga olahan aci di sini dimulai dari harga Rp10.000.
Yaitu kerutan yang terbentuk saat kita melakukan ekspresi wajah.
Orang-orang yang mungkin KTP-nya non DKI Jakarta.
Di tempat ini proses pendidikan anak-anak sedulur sikep tidak hanya dilakukan di rumah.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
Salam kami untuk rekan-rekan Ashar Humanity di sana. Terima kasih. Terima kasih Mbak Puspa.
Yang pertama, kalau kami konsisten menyuarakan bahwa untuk memenuhi pembelajaran tatap muka terbatas itu.
Di tengah kekisruhan di tubuh Peldi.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
Supaya mereka bisa melayani dengan kualitas yang lebih baik daripada posyandu sebelumnya. Iya.
Untuk anak-anak mudanya adalah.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
Kenapa? Karena harga jagungnya lebih baik daripada harga padi, kurang lebih demikian.
Kayaknya teman-temanku ini pada tertarik, kayak pada salut gitu, soalnya jarang.
Itu sih biasanya paling sering.
Bukan karena banjir ataupun yang lainnya.
Bisa dicalonkan sebagai capres atau cawapres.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
Apakah masih realistis target tersebut jika melihat kasus harian yang semakin tinggi untuk target tersebut bisa dicapai oleh pemerintah?
Tanpa pesanan dari pihak yang memiliki kepentingan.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
Kebutuhan energi manusia akan terus bertumbuh gitu ya.
Kalau kita kan Jakarta dan Palembang.
Mereka memulai usahanya karena ingin membawa cita rasa Persia ke Indonesia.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
Tipe cara nembak dia tuh udah bagus, bagus, perfect dengan kualitas dia masih SMA waktu itu ya.
Cita-citanya emang jadi pengen peneliti biologi sih, Mas.
Assalamualaikum, selamat sore Bapak-bapak.
Jadi gue tuh ya pasti gue nggak pakai warna-warna gitu.
Selain itu, banyak juga ibu hamil yang percaya mengkonsumsi air kelapa bisa membuat kulit bayinya cerah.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
Kalau Anda mau menambah lagi, Anda bisa menambah asuransi untuk penyakit kritis.
Dan dengan waktu yang nggak banyak agak susah gitu ya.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
Apabila dengan cara penyajian yang demikian, maka kandungan yang tadinya baik malah itu akan menjadi satu hal yang bisa mengganggu kesehatan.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
Kalau kita lihat stok Bulog hari ini juga hanya 300 ribu ton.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
Dari pesawat Japan Airlines A350 yang bertabrakan dengan pesawat penjaga pantai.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
Apa yang masih perlu ditransformasi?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
Sehingga mereka punya akses terhadap perbankan dan lain sebagainya.
Gimana sih kemampuan jantungnya untuk memompa darah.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
Naik dibandingkan PDB 2022 sebesar Rp19.588,4 triliun.
Kalau memang mereka melanggar daripada aturan visa yang mereka miliki.
Dijual ke pasar semahal-mahalnya. Jadi yang untung cuma pengepul di hilir saja.
Sehingga kemudian nalar kita sebenarnya sedang berada dalam algoritma yang memberi asupan yang sama ya dari kelompok-kelompok yang sama.
Edin Hermansyah pun sejak 1986 juga berdagang bubur ayam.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
Cocok dinikmati pada saat musim hujan seperti sekarang.
Nigiri ini berisikan irisan tipis ikan mentah yang diletakkan di atas kepala nasi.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
Dalam berolahraga justru menurun.
Namun ingat, batas asupan gula tubuh kita maksimal hanya 40 gram per hari.
Mulai dari Rp23.000 hingga Rp100.000.
Tetapi kita mengharapkan bahwa oh di masa depan juga mungkin ada.
Ini besok kita akan runtuh sebagai negara.
Melakukan analisis dan banyak juga pengamat atau pemantauan lain yang menunjukkan.
Ya, walau memiliki omset fantastis, tidak selamanya bisnis ini memiliki kisah yang manis.
Kalau suatu saat akan terjadi.
Dan juga mempertimbangkan harga di eceran di masyarakat.
Dan di bulan Oktober kemarin berdasarkan percakapan kami dengan beberapa teman.
Makanya saya langsung ke tempat jajanan favorit saya, yaitu gorengan.
Baik, Mas Roni, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Kalau bahan baku ada tadi ya, karena memang tidak boleh.
Dan itu rasanya itu yang dia tunjukkan.
Sekedar gemar, suka ataupun gemas saja tidak cukup untuk menjadi alasan memelihara hewan.
Ia bisa bermain di mana saja, kapan saja, asalkan tersambung dengan internet.
Nih, memang ada perubahan-perubahan itu, tetapi ingat, perlu diingat, digarisbawahi.
Dan juga di layanan tambahan lainnya kami bandwidth internet juga kami tambah.
Oh, ada sutradara film dari Jogja.
Sementara tarif parkirnya terlalu kecil.
Kalau banyaknya itu tergantung dari besarnya hewannya ya.
Pelayanan kesehatan. Dan itu juga menjadi
Pertama, rasa syukur saya sampaikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Dan semoga Oke, semoga ketiga cawapres Anda besok bisa tampil maksimal meyakinkan pemilih di Indonesia. Setelah dua ini ya, setelah dua ini.
dari kamu sendiri sekarang sudah menjadi pascibraka dua ribu dua puluh tiga
Kalau kemudian sistem.
Di luar masalah kesehatan. Dalam.
Kayak gitu. Oke, ini siapa yang mau mulai, Bu? Gue dulu ya.
Dan idealnya untuk populasi sebesar Indonesia ini berapa jumlah rumah sakit yang bisa?
Biasanya pemerintah melalui Badan Pangan Nasional punya formula-formula.
Hooliganismenya terkenal di dunia. Kalau kita kan.
Kayaknya di Indonesia belum ada yang kayak gini gitu.
Dan ini yang jumbo. Saya akan coba merasakannya.
Ya mungkin ujung-ujungnya circle-circle tenis-tenis lagi mungkin ya, nggak tahu. Iya.
Pada pemberian vaksinasi kepada anak-anak khususnya di usia 12 sampai 17 tahun.
Dan memang ada data-data sekian belas ribu orang di luar kuota.
Nah, ini juga mempengaruhi angka kenaikan.
Di meja disediakan ibu saya gitu.
Mana yang mereka lebih antusias, mana yang kurang antusias.
Pagi harinya, saya mengunjungi sebuah makam keramat di lingkungan keraton.
Untuk sehari bisa 3 knalpot.
Inflasi volatile food itu tinggi.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.
Ada buku yang terbit awal tahun, pertengahan tahun kemarin.
Di mana mereka mendapatkan bahan baku untuk meyakinkan tadi.
Atau cuaca yang semakin panas ya.
Di situ ada yang positif gitu. Dalam satu minggu terakhir itu siapa aja yang datang ke rumah makan itu, maka akan dihubungin satu persatu, dihubungin satu persatu dan akan di karantina.
KM 72 Tol Cipali di tanggal 5 April.
Jadi medianya, jadi medis, jadi panitia.
Sementara Almas Sakib Biru, salah satu penggugat uji materi terkait syarat capres dan cawapres.
Itu kan sangat sangat tua banget gitu ya.
Dirinya yakin akan ada hasil yang sukses.
Internet juga nggak secepat sekarang, nggak kayak sekarang. Benar.
Kalau istilahnya Jepangan deh, yang agak ke Jepang-Jepangan.
Itu dia salah satunya kenapa gue bikin video.
Berita-berita terkini yang tentunya.
Mulai dari Piala Asia, Olimpiade Paris hingga PON 2024 menjadi ajang bagi atlet-atlet dalam unjuk gigi.
Dan menurut saya itu beda dengan masjid-masjid yang ada.
Menyampaikan atensi atau salam untuk kita semua.
Kan. Iya. Padahal.
Ternyata orang juga bisa di bawah, kadang di atas.
Just can't get it across the border.
Baik, kemudian Prof. Andreas, kalau benar tadi disebutkan masih bergantung terhadap impor.
Jadi memang sangat sangat beriringan ya namanya apa namanya demografi itu akan terus terjadi.
Emang awal kenalnya menembak gimana, Mas?
Jadi karena ia harus menunggu, kemudian mungkin sudah terlalu lama.
Dan berniat menyimpan uangnya untuk koleksi pribadi.
Alhasil, ketentuan 5% pajak dikenakan terhadap penghasilan kena pajak.
Kalau di wilayah Semarang, Surabaya, Bali kan mereka pakainya tahu putih gitu ya.
Sementara pada 1 April 5,8 miliar.
Itu keleluasaan ataupun insentif perpajakan selama 2 tahun.
Udah bukan di IBL lagi, udah timnas gitu.
Baiknya kalau ingin upahnya lebih tinggi.
Puskesmas tetap sebagai pembina dari posyandu dan diharapkan pembinaan ini akan meningkatkan akses dan kualitas dari posyandu itu sebaik mungkin.
Karena pesisirnya yang panjang.
Rabies merupakan salah satu penyakit zoonosis yang dapat menular dari hewan ke manusia.
Not all, and it has been an imperfect.
Nah, lalu terkait stok Bulog.
Penyebab utama adalah adanya.
Persikabo lawan Persija. Ada itu.
Mulai dari mereka remaja ya.
Mana ada yang datang di tempat kami.
Dari media sosial itulah yang kemudian masuk ke netizen yang lain.
Seperempat kedua untuk protein hewani atau nabati seperti opor, telur maupun rendang.
Program makan siang gratis ini masuk dalam RAPBN 2019.
Selain bisa dijadikan berbagai hidangan, harganya yang murah menjadikan tahu sebagai sumber protein nabati yang digemari masyarakat. Sekarang saya berada di kawasan
Alasan daripada melakukan WFH 2 hari.
Bangga banget juga kan bawa baki dari Papua yang pertama juga.
Tapi jangan lupa bahwa kita harus ingat.
Masyarakat menentukan pilihan siapa pemimpin yang layak dan dipilih untuk Indonesia 5.
Hal itu juga yang dirasakan Kadek Yudi.
Kami ingatkan kepada calon presiden untuk bisa menyimak baik-baik pertanyaan karena hanya akan dibacakan satu kali.
Dari angka 100 sampai 125, kita mungkin mengalami gejala diabetes.
Saat mengganti foto itu bila terpenuhi syarat.
Wah, patut dicoba juga ya pastinya.
Nah, masalahnya saya nggak mau dulu bahas soal politik, mas saya pengamat ekonomi.
Kita disambut dengan lupis dan gendang.
Selain di basketnya jago, terus humble kan orangnya.
Kira-kira apa yang membuat mereka?
Sekarang kritikan tajam untuk mereka pas lagi mau main coba.
Selain pertumbuhan dan kesenangan pribadi.
Harus bisa saling menutupi kekurangan masing-masing.
Kita lihat bagaimana proses hukum selanjutnya.
Yang dilakukan terhadap undang-undang pornografi ini.
Untuk jarak yang sama, dibutuhkan biaya 3.800 hingga 4.000 riel Kamboja.
Karena itu saya menduga memang salah satunya yang patut tertuduh dalam.
Karena pohon koka juga kan sama juga.
Perlu memakai sunscreen untuk melindungi kulit dari paparan sinar matahari dan radikal bebas.
Beberapa pihak berpendapat bahwa hal ini masih membutuhkan waktu sebelum rencana tersebut dapat diterapkan sepenuhnya.
Yang menerima laporan dari para warga.
Untuk mencapai target 2030, pihaknya akan memasang 1,1 juta pipa baru.
Negotiated with the government a safeguard mechanism. The safeguard.
Dan juga ada khotib ternyata juga perempuan.
Maksudnya untuk tetap di rumah juga lah ya.
Dikembalikan atau yang bisa disita.
Sebelumnya, lontaran lava pijar sejauh 800 meter.
Jadi data-data untuk masuk untuk ke kebijakan tata ruang laut dan sebagainya ini sangat penting.
Tapi lawan terakhirnya ini seperti di Piala Dunia U17 sulit dikalahkan.
Kalau dari SMA udah telat ya, ada angus deh, udah angus.
Dari awal-awal Ko Jojo basket nih kalau gue lihat nih.
Berarti nanti lu kalau udah main pro juga pakai headband dong?
Secara jumlah itu kami sangat terbatas.
Dan itu perlu untuk kemudian dikaji lebih lanjut.
Biaya memasaknya bisa lebih hemat.
Salah satunya sebagai ruang tahanan atau penjara.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.
Mereka, kepolisian dalam ini, sering kali tidak sensitif ketika muncul laporan laporan seperti itu.
Sekarang masih di level 2, itu level ketiga tertinggi dari 5 level yang ada di Korea Selatan dan di daerah lainnya di level 1.
Entah ritual untuk melakukan hantu di dalam agar bersiap menakuti.
Semoga memang peruntukannya sudah ada.
Sleep. And so we get a lot of residual.
West Bandit tuh kan pick up game nya sering banget tuh kan.
Apakah benar aksi penganiayaan ini ibarat bermain bola baginya?
Maksudnya kan foto soalnya masih belum bisa maksimal gitu kan.
Terhubung dengan database kendaraan bermotor.
Pertama, gue merasa sebagai pemain streetball ya.
Nah, sejak 2014 itu sentimen.
Jadi anggaran ini kita memang kita buat skenario sedemikian rupa.
Juga lambat laun waktu berjalan.
Agar bisa menghindari kepadatan dan harga tiket yang tinggi.
Kalau dari pelatih Om ya, dari pelatih itu nggak ada.
Namun, tahukah Anda bahwa ada beragam jenis kupat tahu yang memiliki ciri khas masing-masing?
Itu adalah petikan imbauan dari Satgas COVID-19 kepada para pelaku perjalanan.
Dan diharapkan mereka kembali tentu saja dengan ilmunya bertambah, tapi ya mendedikasikan diri.
Lampah dodok atau berjalan jongkok ini lazim digunakan ketika menghadap raja.
Kalau profesor, bahkan sekelas profesor pun itu saingannya pemain NBA, cuy. Iya.
Kalau dibutuhkannya 3 bulan lagi, ya 3 bulan lagi.
Biasanya kan kalau bakwan itu tepung dicampur-campur aja tuh sama bahan-bahan yang ada.
Silahkan saja, kan ada itu.
Tapi pertanyaan selanjutnya ini cukup menarik karena Dini mengangkat wilayah Banten.
Gula semut atau gula merah versi bubuk umumnya dibuat dari nira kelapa atau nira aren.
Namun penelitian ini biasanya dilakukan pada kelompok veteran.
Jadi mungkin akan sedikit sibuk menjelang summer.
Vaksin itu sebetulnya miliknya DKI.
Membuat jumlah perajin berkurang.
Jadi harus pagi, sore.
Oke, kita ke informasi berikutnya. Sinyal pemulihan ekonomi Indonesia kembali menemui hambatan kali ini akibat lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia yang kembali meresahkan.
Mampu tumbuh optimal dan menghasilkan biji berkualitas.
Seni ini menampilkan gerakan tari seperti baris berbaris.
Tahan dulu, kami akan kembali di debat kelima calon presiden pemilu tahun
Meski begitu, hingga kini belum ada penelitian mendalam yang menunjukkan bahwa coklat mampu meningkatkan gairah seksual.
Balai Penelitian Tanaman Obat.
KAI Daop 1 Jakarta juga telah mempersiapkan sebanyak 1.677 kereta api reguler dan tambahan mulai tanggal 31 Maret sampai dengan 21 April mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sekitar 14 sampai 15 jam.
Untuk mempromosikan kerjasama, baik itu kerjasama terkait dengan koordinasi kebijakan.
Di beberapa tempat penyewaan sepeda listrik di Kota Bandung,
Menurut Martin Rianto, pemilik usaha bakmi ayam bakar,
Tuh anak DBL ya udah pasti di inilah.
Kenyataan kan memang bagus, alami gitu.
Sampai akhirnya tuh ada kayak apa sih namanya yang kayak.
So and it's also concerning.
Lebih dari setengah abad. Mulai buka sejak lepas subuh hingga jam 9 malam, Nur Azizah mengaku bisa.
Selain layanan drive-thru, juga terdapat 500 titik kas keliling yang tersebar di
Menyampaikan rilis kepada media dan juga kepada publik.
Cockpit area mic atau mikrofon yang berada di kokpit.
Terus investigasi seperti ini.
Yang kita tahu dengan cukup baik adalah perilaku ketika berada di sekitar si lubang hitam itu.
Sehingga bisa mendorong upaya diversifikasi pangan.
Aduh, kalau makanan sebenarnya saya nggak jago-jago banget masak ya Mas.
Walaupun nggak jaraknya dalam jarak yang jauh gitu, nggak yang dekat.
Ya, ini sepertinya saya harus menyuarakan curhatan hati para freelancer ya, Mbak ya.
Demikianlah laporan yang disusun oleh.
Terima kasih dari Istana Kepresidenan Jakarta.
Seperti apa, pergerakan tangan seperti apa dipelajari.
Saya yang disuruh, apalah, bawa barang, bawa segala macam itu aku.
Tapi memang kelemahannya sebenarnya sih warnanya dalam hitungan bulan bisa pudar sih.
Ini namanya daun singkongnya adalah rolua.
Itu rasa Banyuwangi segar banget dan bikin melek.
Konsepnya tuh juga kayak ini sih, mas, apa ya?
Jam sekian, tiba jam sekian, itu saya kira harus betul-betul dipastikan.
Yang kita lalui itu smooth kok.
Nih, kalau atlet menembak kan rata-rata TNI, Polri, ya.
Itu lagi stres-stres skripsi deh kalau nggak salah.
Dan beberapa kelompok masyarakat lainnya.
Atau peserta didik menjalani.
Tapi kalau di sini ya kita harus terbiasa akhirnya dengan di depan kamera aja gitu.
Sontak ruang sidang dipenuhi tepuk tangan.
Jadi itu sebagai apa ya? Dari namanya kan Girls on Track.
Dan sebenarnya ini prosesnya sangat mudah dan sehari langsung jadi.
Kemudian tiba-tiba setelah kasus ini mencuat, DPR seolah membuka peluang mengkaji legalisasi ganja.
Langkah dan alur pelaporannya pun sering kali mempersulit para korban KDRT untuk menemukan keadilan.
Kegiatan sehari-harinya di sana apakah mungkin dari Indonesia pindah ke sana karena bekerja kah?
Jadi cash transfer di Amerika di era pandemik itu.
Sementara tanggapan itu adalah setiap kita memposting kan kita ditanggapin oleh orang lain.
Oke, Caca, sejauh mana sebetulnya PHRI terlibat dalam perencanaan dan pelaksanaan World Water Forum ke-10 ini?
Meski sekilas mirip dengan nogosari, namun carang gesing ini lebih juicy.
Ya, sebenarnya secara teknologi kita mampu, secara teknologi kita, tapi secara pengorganisasian memang harus kita kelola dengan baik.
Cukup sampai sini untuk edisi podcast Si Paling Sport.
Tapi pada demo ya kan.
Nanti juga energi terbarukan tentu akan lebih murah ya.
Jadi kalau untuk orang penderita Bell's palsy tidak disarankan kipas angin ke wajahnya.
Tapi ini kondisi mati kayak gini sering terjadi?
Belum sempat beristirahat, kendaraan yang bertugas mengambil beraneka barang dari
Dan juga kalau di toko-toko besar itu kadang kita nggak tahu berapa hari kan sudah.
Tapi kalau kita potretnya pilpres, ini gabungan.
EM, ibu dari pelaku bom bunuh diri perempuan YSF,
Dan berikut adalah tips agar bisa terhindar dari kambuhnya asam lambung.
UMKM kita ini sudah banyak yang bisa memproduksi barang-barang di bawah 100 US dollar atau di sekitar 1,5 juta rupiah ini ya.
Selamat siang Pak Yusuf, terima kasih untuk waktu Anda, Pak.
Biar lebih kering juga kali nanti jadinya ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Sedangkan untuk isiannya beragam, bisa pilih ayam, daging sapi, kikil, dan ikan.
Setiap akhir pekan, ribuan gerabah ini akan masuk ke dalam tungku pembakaran.
Coach Rajko sendiri juga latihannya bukan kaleng-kaleng sih itu.
Aku masih agak takut untuk jalan di sini gitu kadang-kadang.
Buka 24 jam, dalam sehari warung kopi ini menghabiskan sedikitnya 1.600 bungkus mie instan.
Sementara anak keempat beragama Buddha.
Kemudian untuk setiap orangnya dibedakan atau tidak.
Karena kalau kemudian misalnya ya mereka bisa menjadi satu seperti juga yang pernah dilakukan.
Menurut gua streetwear di Indonesia tuh yang terbaik ada dua.
Berbeda dari sando sebelumnya, roti di sini dipanggang terlebih dahulu dengan margarin agar sedikit lebih garing.
Kendaraan itu sudah dimodifikasi.
Meskipun tadi harga sewa rumah di Indonesia termasuk murah, Mbak.
Selamat pagi Syifa, ini seperti apa jalannya uji coba di hari kedua ini?
Pembelian itu dilakukan sebagai persiapan konservasi 19 trainset.
Commune tuh kayak inilah kelurahan gitu ya.
Waktu itu sampai ibu-ibunya gitu kan gendong anak, anaknya yang nyanyi.
jadi mungkin ada sesuatu pada penerimaan bernafas yang subjektif
Merupakan upaya mendukung kerja etle guna meningkatkan disiplin berkendara.
Itu sering kali menjadi bottleneck-nya adalah masalah-masalah soal kepastian hukum.
Apa yang membuat sepak bola kita bisa berkibar ke depan?
Selamat sore, Mbak Ita. Selamat sore, Mbak. Mbak Ita, Salam sehat. Salam sehat. Ini kayaknya Mbak Ita udah langsung.
Sehingga di saat orang akan berkunjung ke Biak Numfor,
Terima kasih Bapak Joko Setijowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Dan perlu diingat juga memang dalam revisi Undang-Undang KPK nomor 19 tahun 2019.
Pada dasarnya bisa ketika ada upaya yang di apa namanya yang dilakukan gitu ya dari pihak korban maupun dari apa namanya support system yang ada di sekitarnya.
Oleh karena itulah menurut saya ya dorong aja dulu.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menghadap Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Saya udah tinggi, aduh itu mah kecap-kecap gitu kan.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Tanjung Perak, Surabaya,
Yang kedua, lampah dadap yang lazim digunakan ketika melewati kerumunan orang.
Menarik, menarik. Soalnya emang banyak juga sih.
Mulai dari yang ringan hingga yang berat.
Oke, oke. Itu dari kapan Kak berarti masuk klub Perbasi itu dari tahun?
Ini artinya perolehan poin yang bisa didapatkan oleh atlet ataupun peselancar di sini sudah jauh lebih besar.
Jadi semua informasi yang beredar itu kan tidak serta-merta bisa dipercaya kebenarannya.
Nah, sama sih sama tahun sekarang bakal di bulan Juni juga.
Sempat kepikiran pengen ngajuin sama media lain.
Pemimpin Partai Hijau Adam Bandt juga membahas apa yang disebutnya.
Sepak bola di Indonesia maupun oleh.
Yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Saya ke paslon 1 sesuai urutan.
Terus variansnya juga lebih banyak.
Karena mereka memilih malam hari itu sebabkan kurang nyaman, kurang ada jaminan keamanan jalan non tol.
Itu baru signifikan untuk kita idolakan.
Kaitan dengan misalnya apakah BUMN BUMN karya yang bermain di playing field yang sama itu.
Video anggota DPR 3 periode dari daerah pemilihan Jawa Tengah 3 ini.
Di antaranya menyajikan shinogi aneka nigiri.
Maksudnya kan ada pemain yang kayak nanya ke coaching staff.
Ya itu sih yang bikin ya down gitu.
Jadi itu nggak terlalu jauh dari Seattle.
Para pendengar Abastok Indonesia.
Kayak kartun-kartun ini ya?
Khususnya bagi generasi Z tadi ya.
Ada di UI, di USU, di UGM, di mana itu?
Karena sebenarnya kan kalau kita bicara pembakaran lemak kan.
Ya mereka akan tetap di bawah Prawira terus ya.
Keluar dari sel PN Jakarta Selatan.
Ada biasa ada komunikasinya kan sama navigatornya. Oh iya, heeh, navigator.
Dari dominasi Katolik dan Ortodoks.
Meskipun tadi ya di dalam persidangan Mahkamah menyatakan bahwa permohonan pemohon 1 dan pemohon 2 untuk menghadirkan menteri itu ditolak.
Tapi saya memiliki keyakinan bahwa pertanian ini akan memberi dampak yang signifikan lah untuk perekonomian Bali dan perekonomian keluarga khususnya.
Zat kimianya ini juga bisa berubah, apakah dia berubah bentuk atau berubah kadarnya atau menjadi
Demikianlah rangkaian program acara dari kami.
Calon Presiden Pemilu tahun 2000.
Kita juga harus diimbangi dengan peningkatan penyuntikan dosis per hari.
Artinya memang impor ini masih diberlakukan di tanah air, Pak.
Lardner menambahkan dalam bulan Januari.
Ternyata 40 tas branded.
Secara medis, setelah kita mengkonsumsi gula,
Yang mana Mbah Dalem Arif Muhammad itu beliau adalah salah satu tokoh sentral penyebar agama Islam di Kampung Pulo dan sekitarnya.
Karena kebutuhan trainset atau kereta impor dari Jepang ini tuh sangat dibutuhkan untuk saat ini ya.
Menyelesaikan double track di lintas selatan itu jauh lebih urgen dibandingkan dengan membuat kereta cepat Bandung Surabaya.
Dinding Gua Jepang masih asli dan tidak disemen, sehingga memiliki tekstur yang tidak rata.
Sebetulnya masyarakat saya yakin juga pasti akan setuju kok.
Jangan lupa sarapan yuk! Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.
Tentang bagaimana ketika nanti para pemudik ini bisa menghindari kemacetan panjang dan kembali dengan selamat, Pak, di arus balik nanti.
Itu terlihat sekali masing-masing calon presiden, baik Pak Anies, Pak Prabowo maupun Pak Ganjar.
Yaitu sertakan surat bebas gangguan usaha dari kecamatan setempat.
Untuk nanti kami untuk menilainya.
Apa yang bisa saya lakukan untuk membantu dia?
Satu atau dua dari kerumunan banyak orang yang tidak kebal.
Nah, kalau misalnya dari BMKG sendiri ini, apakah gempa yang terjadi di Sumedang dan juga yang kemarin terjadi di Bogor ini ada hubungannya nggak tuh, Pak Daryono?
Masing-masing sumber itu bisa mengakumulasi energi gempa sendiri-sendiri.
Baik, baik. Saya mau tanya ke Mbak Tita. Mbak Tita, kalau menurut teman-teman dari Koalisi Masyarakat Sipil begitu ya, kenapa sih pemerintah terutama BNN ini, bahkan kepala BNN sudah tegas mengatakan bahwa
Pencari bakat, dia suka ke kota-kota kecil yang jarang dikunjungi sama orang.
Karena supaya dia harus membuat itu dengan rajin, rapi, mulus, dan sebagainya.
Meskipun tidak mengambil untung ya Pak ya, dan Bapak menyumbang.
Kemenangan adalah bonus yang harus disikapi secara bijak. Sementara jika mengalami kekalahan, ajarkan.
Kini, lokasi ini dapat dikunjungi sebagai tempat wisata yang penuh dengan nilai sejarah.
Waktu Bapak 1 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Tak hanya populer di Indonesia, bebek asap juga populer di negara tetangga.
Kita butuh sedikit minyak aja sih pemirsa.
Nah, Mbak Prita, apabila kita memang sudah terlilit hutang,
Dan pemirsa CNN.
Itu memasukkan data mereka yang dites ke dalam sistem.
Kalau kita tidak betul-betul mengawasi yang seperti ini.
Sudah bergabung dengan kita sore ini. Saya ke Pak Gubernur dulu. Pak Gubernur, kita tahu bahwa kemudian pikiran awalnya.
Sebetulnya masalah bakar uang, masalah pihak keuntungan apa segala macam, itu kan kembali lagi ke bisnis masing-masing.
Jadi semua kan kita nggak ada, harus banyak impor.
Melainkan harus diolah bersama sekam atau batang pisang.
Di sini saya juga bisa melihat langsung salah satu kebiasaan perempuan Sumba.
Kita diketawain loh kalau dilihat dari negara lain.
Tapi sebenarnya sekarang tahun ini kita bisa lihat ya sebenarnya malah apa ya, bisa dibilang jadi tahun ada harapan.
Gitu ya. Saya nggak berhak untuk banyak berkomentar.
Sehingga mereka akan belajar mencintai jika mereka melihat setiap proses-prosesnya.
Jadi kalau lu belum ada di lima ini, jangan bicara soal dampak Indonesia.
Sebagai pengawal penjaga konstitusi.
Saya di sana dengan 10 hari terakhir Ramadan di Mekah.
Aku tidak membuat konflik, itu damai, bukan kayak gitu.
Menuntut para anggota Gulkarmat harus terus meningkatkan kompetensi.
Tapi tidak tertutup kemungkinan itu dibuatnya dalam negeri.
Semua jenis pelayanan dari Dinas Penanggulangan Kebakaran Penyelamatan Provinsi di Jakarta.
Baru kita bisa melakukan aktivitas ini.
Perpaduan rasa daun singkong dengan guyuran sambal berambang.
Dan ini di-share oleh negara-negara Arab.
Karena apa? Tahun 2020, tahun 2021 itu peristiwanya adalah La Nina, iklim kemarau basah.
Pra Piala Dunia ini bukan di under usia gitu ya, bukan di.
Di sini saya bertemu dengan Mas Bagus, Ketua Ikatan Panitrana Indonesia.
Sebelum atraksi Apen Bayeren dimulai,
Di era pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Jadi itu adalah hal-hal yang mungkin perlu dipertimbangkan.
Nah, setelah itu ya mulai kembali lagi sebentar lagi.
Tapi sekarang melangkah ke depan.
Ini saat yang tepat untuk menyelami dunia yang kaya akan bahan-bahan asli.
Seperti apa bentuknya dan seberapa serius?
Yang disusun oleh Ciara Hin dan Diana Dajanovic.
Jadi Pertamina misalnya untuk memudahkan pengawasan hanya akan menjual di pangkalan.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mengisi waktu libur Anda untuk menambah ilmu dan mencari peluang bisnis?
Sehingga Dia selalu memberikan lebih dulu amaran.
Tapi dugaan saya dalam tanda petik serangan pertama itu akan keluar kalau tidak dari Mas Gibran, dari Gus Imin.
Pengujian sendiri baik untuk bahan baku maupun untuk produk jadi.
Tak sekedar menjadi alat transportasi.
Bahkan yang menariknya dulu ini perahu-perahu dari sungai-sungai yang ada di Singkawang.
Pempek tornado dan pempek pizza dijual dengan harga yang sama, yaitu Rp55.000 untuk porsi 2 hingga 3 orang.
Belajar mengamalkan nilai-nilai Pancasila selama pemusatan diklat.
Jadi, jika saya memimpin pemberontakan melawan Tuhan,
Kalau boleh dibilang ini sebetulnya.
Dan mengatakan masa depannya telah ditentukan.
BMKG Juanda di Sidoarjo memang sudah memberikan peringatan dini.
Arah-arah larangan sudah mulai hilang.
Dan sirip yang bisa melukai tangan.
Nah, sebenarnya kemarin itu kenapa netizen lebih banyak merespon Anies misalnya.
Ngontek aku, nawarin masuk ke dalam.
Agar tercapai kesehatan jiwa dan raga.
Uang yang baru 75.000, tapi ibu ini nggak mau nerima.
Saya dari sini mau ke Kalibata.
Sebuah warung kopi di area pojok kanan pasar.
Terus lo harus perkuat pelajaran pelajaran segala macam.
Harga internasional itu dalam kategori low artificial price.
Kadang orang tua itu suka takut untuk suntik langsung dua kanan kiri gitu.
Kami tetap melakukan upaya untuk memaksimalkan tracing aset tersebut.
Lebih nyari-nyari event yang buat untuk ngedalamin skill lagi sih.
Tapi kalau SDM-nya tidak sehat, berarti masa depannya juga semakin suram.
Biasanya mereka yang ingin memiliki kebebasan, Mas, atau fleksibilitas untuk bisa berpindah.
Pengaruh, bahkan bisa dibilang sebagai sumbu, salah satu sumbu syiar Islam di Pulau Jawa.
Dikaitkan tadi ya, efek-efek terjadi pencegahan terjadinya dampak efek-efek kejadian tidak diinginkan.
Karena lapangan kan berkembang terus.
Atau emang dalam diri Koko juga emang sebenarnya ya emang gue emang bisa menunjukkan ini ke Coach Milos.
Supaya tidak lalu lalang, tidak bermobilisasi, dan virus itu tidak dibawa ke desa.
Karena itu, tidak menutup kemungkinan warga akan memilih kendaraan listrik untuk mudik Lebaran 2022.
Ada titik yang harus diwaspadai.
Belum lagi di zona Gunung Salak itu ada namanya zona swarm.
Bukan suka atau tidak suka gitu.
Akan pentingnya vaksinasi bagi anak.
Damai dari Bapa di dalam hidupku.
Sehingga ini menjadi catatan penting bagi kita bersama.
Ya, yang apa namanya, lansia plus yang memiliki risti.
Jadi gue berharap ya banyaklah dunia cewek ini bisa kok.
Pokoknya menang kalah biarin, yang penting fair play gitu kan.
Dan harganya tetap baik di level petani.
Nah, merujuk kepada hal tersebut, kita tim
Dikatakan bukan banjir bandang ya Mbak, tapi banjir karena memang cuaca yang ekstrim. Tapi
Kita nggak akan pernah punya kepastian pasar, kita tidak akan pernah tahu harga, kita akan selalu ketinggalan dengan masalah ini.
Pihak Bea Cukai pun sebenarnya tahu bahwa itu bukan emas, tapi mereka minta second opinion lah yang menguatkan.
Kamu dulu akhirnya buka tutup atau gimana sistemnya? Iya.
Karena ada kejahatan yang muncul.
Chinese New Year itu melambangkan kue pembawa hoki.
Kali di depan.
Ada juga kupat tahu petis yang memiliki kuah bertekstur.
Kalian juga bisa follow juga nih sosial media CNN Indonesia.
Dan sekarang kita bersyukur.
Iya, nah lapangan untuk latihan di sini juga kan.
Ia setuju bahwa ATO harus lebih transparan.
Anda juga bisa menggunakan microwave.
Ambil dari Muara Baru ya Bang ya?
Yang input-input yang kayak gitu yang kadang-kadang kita nggak sadar tapi dia sadar gitu.
Banyak wisatawan yang berkunjung ke Yogyakarta kini juga singgah untuk meneguk jamu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Akhirnya sampai juga di dermaga Muara Gembong.
Tidak akan ada rasa takut mengenai pasangan Anda akan berselingkuh dengan orang lain.
Udah pernah main sama Jan Misael.
Nah, setelah saya lepas olahraga nggak pakai sepatu sama kaos kaki.
Puasa, pastikan dulu tenggorokan Anda sudah terhidrasi dengan baik.
Soalnya kan Lucas juga sama Michael James punya ini ya.
Menurut tim medis, gejala sang anak sudah adiksi gawai yang membuat gangguan jiwa.
Yang hanya berisikan 6 siswa dengan kecerdasan di atas rata-rata.
Sebelum dibawa ke hadapan anggota keluarga kerajaan, teh dan konsumsi lain akan dibagi dua.
Bang Ramzi, bagaimana kemudian persiapan debat dari cawapres Anda, Pak Muhaimin Iskandar?
Dan roti untuk dimakan.
Psikolog klinis Elizabeth Sulistiorini menjelaskan, sebaiknya orang tua mengetahui minat dan bakat anak sedini.
Misalnya kan kalau di kemarin kan ada yang saling dorong mendorong.
Yang berlangsung selama 200 tahun.
Dalam arti bagaimana kita mempertahankan harga di tingkat konsumen yang menguntungkan buat usaha tani.
Dan kemudian mensyukuri semua yang kita lakukan ini adalah dalam rangka menanggulangi pandemi.
Memakai tanda pengenal dari FIFA.
Bagi para penggemar soto daging Madura.
Shane Murphy adalah Sekretaris Komunikasi Serikat Pekerja.
Dalam segala hal yang kami lakukan.
Dan secara impact-nya itu langsung berdampak sama follower kita bertambah.
Pemohon SIM baru agar percaya diri mengikuti ujian praktik SIM di lapangan yang baru.
Ini kita bicara mengenai bansos. Ada yang mengatakan momennya kenapa pas banget menjelang pemilu.
Ini hanya untuk masyarakat langsung.
Saya selalu disajikan teh.
Tapi bagaimana sih cerita di balik para pahlawan delivery online ini?
Yang memang secara hukum internasional sangat tidak dibenarkan.
Terus kayak, aduh ya gimana nih fotonya jelek gitu kan.
Maka isu terbesarnya adalah soal Gaza.
Sehingga kita bangun Rumah Batik Serasan ini memang benar-benar dari nol gitu.
Bukan hanya partai yang lain, kita juga kena dampaknya.
Mengantarkan logistik atau yang menjual hasil tangkapan nelayan Muara Gembong ke Jakarta.
Ketika dicecar pertanyaan terkait mobil mewah Rubiconnya.
Tapi kuncinya kan Amerika Serikat.
Dan orang-orang yang sudah beberapa warga negara Palestina yang udah ke sini.
Mereka nongkrong rame-rame di taman.
Yang berbahan degradable atau dapat terurai.
Ya, rata-rata karena itu kan udah jadi karakter kami. Abraham, Anthony Erga, anak-anak Bangka yang lain juga begitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lanjut kita memindahkan batang tebu yang menjadi tujuan utama kita panen kali ini.
Iklimnya normal-normal saja, tapi produksi drop.
Saya bilang, "Pak, taruh aja Stadion Benteng."
Nah, itu kan untuk lebih ekstrimnya.
Mereka pasti ada sparring-sparring tuh.
Lalu menggeser pangan-pangan lokal, plus yang tadi saya sampaikan, beras pun perlahan-lahan tergeser oleh gandum.
Baik, karena kita menunggu sekali, Sarah ya.
Ke depannya tuh pasti bakalan pakai gitu lagi.
Pindahin aja misalnya kalau di bawah tidak bisa.
Aturan mainnya dimulai dari servis di sisi kanan dan harus di belakang garis lapangan.
Mengemudikan kendaraan dalam pengaruh alkohol adalah tindakan pidana yang tertuang pada pasal 106 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Kalau kita mau olahraga yang sifatnya agak-agak eksplosif, misalnya kita kayak senang lari yang agak kencang atau circuit training.
Hal itu berarti 290 ribu warga Australia bisa menerima pengurangan pajak tahun ini.
Prospektif banget sebetulnya ya maksudnya.
Nah itu kalau Coach Dani Kosasi itu sebenarnya untuk waktu itu ya pada saat zaman itu kan masih pelatih kan ya kok ya?
Salah satunya di Jalan Veteran, Jakarta Pusat.
Kan ini caleg kali kedua.
Di dalamnya itu masih berasa panas gitu loh.
Nah, makanya sekarang aku sama istriku jalan-jalan.
Megah dan tertatanya sistem pertanian Subak yang sudah diakui sebagai situs warisan budaya oleh UNESCO menjadi buktinya.
Ekonomi, lapangan pekerjaan, dan lain-lain.
Nah, para pendengar yang budiman, kali ini saya memang akan lebih kepada rekan-rekan wanita ya.
Kecuali Tasmania dan Australia Barat.
Yang pertama, rawat kendaraan secara teratur di bengkel resmi.
Tidak menunjukkan karakter bersatu atau tidak menunjukkan sikap sikap yang justru konstruktif.
Jenazah kedua pelaku bom bunuh diri dimakamkan di pemakaman keluarga.
Gram beras putih mengandung 358 kilokalori.
Apakah sebenarnya SOP-nya berapa menit ketika sinyal kedatangan kereta ini harus dibunyikan di perlintasan?
Modusnya itu apakah langsung hanya mencuri saja?
Jadi kita bisa berenang-berenang bersama mereka. Ya.
Banyak generasi muda yang bahkan tidak tahu keberadaan buah-buahan ini.
Namun, kualitas pendidikan musik yang dapat diakses oleh anak Anda dapat sangat bervariasi.
Kecamatan Sumedang Selatan, Kabupaten Sumedang ini.
Dan sekarang ini sedang merambah untuk proses pembuatan tas atau goodie bag itu menggunakan batik.
Jadi kan kita udah ngerti nembak nih, cuman paling beli kacamata nembak lah gitu doang.
Apakah harga-harga itu juga nanti akan ditambahkan ke dalam kenaikan harga gabah dan beras, Pak?
Sementara kemudian income yang mereka harus dapatkan dari pekerjaan-pekerjaan yang sudah ada tidak seimbang dengan cost yang mereka harus keluarkan.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.
Bagaimana supaya apa yang mereka inginkan itu betul-betul juga nanti bisa memenuhi harapan para kreditur.
Jangan judi slot juga dong.
WSL Pro 2022 ini, yakni di bagian Nias Selatan di tanggal 22 sampai dengan 28 Juni mendatang.
Sepanjang pemerintah dalam hal ini regulator.
Suhu dari air lautnya itu sendiri tentu saja mengubah.
Gimana nih nasib ya Nikel Indonesia ke depannya?
Suasana seperti ini mulai terasa bahwa kampung dengan sekitar 1.300 kepala keluarga ini adalah kampung umat Islam.
Kira-kira apalagi sih Mas yang perlu kita ketahui?
Nah, begini ya, sebenarnya ini kita bilang kita nggak boleh jumawa dengan apa yang kita punya sekarang.
Anda mungkin mengira saya sedang berada di Santorini, Yunani.
Tadi juga mungkin telah disampaikan dalam paket pengantar sebelumnya.
Kita udah memilih pengurus-pengurusnya itu semenjak dari tahun lalu.
Setelah di 2023 itu Dila kalau nggak salah di 3 turnamen WTA 250 juara ya.
Karena ya kita juga harus mencari dana juga kayak dari tim fundraising, buka open open PO.
Mas Ilham, aku baru tahu kalau ternyata roster itu dicetaknya manual.
Tapi untuk masuk ke Goa Belanda ini saya tidak sendiri.
Beragam komentar pun dilontarkan, ada yang pro, ada pula yang kontra.
Quinoa, chia seed, kacang-kacangan seperti almond, serta jamur.
Tersebut, di mana di pasal 8 ayat 1 akhirnya.
Gitu kan. Kemudian sama dengan.
Teguh. Penuhi aku dengan Roh-Mu.
Agar pemerintah di tahun berikutnya, Natal, Tahun Baru, Lebaran, hari-hari besar,
Pada saat beliau sampai sekarang, sampai hari ini bertugas sebagai wali kota Solo.
Kalau saya selalu solutif dan.
Untuk si passengernya.
Tidak spesifik ke bansos.
Banjir kali ini merupakan banjir pertama pasca musim kemarau yang melanda wilayah Kabupaten Bekasi.
Nah, di sini kita coba buat develop lagi nih rasanya, kita sesuaikan dengan lidahnya orang Indo.
Olahraga adalah aktivitas penting yang harus dilakukan semua kalangan, semua usia, tak terkecuali mereka yang sudah berusia lanjut.
Terus penjualnya ramah gitu ya.
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Nah, itu perlu diwaspadai banget ya gitu.
Ayo, sudah pada sarapan belum?
Wow, ini dia penampakan bakso lava jumbo dengan bobot 3 kg.
Trans ya. Terus untuk BPJ.
Yang mana sudah ditandatangani sejak tanggal 7 Mei 2021 lalu.
Saham terapresiasi di zona hijau dan 139 saham berada di zona merah pada pembukaan perdagangan Jumat pagi 6 Oktober.
Lantaran dapat menghasilkan cuan dalam jumlah fantastis.
Modus menjual mimpi dari keuntungan robot trading seperti ini akan selalu berulang.
Ketua Bidang Komunikasi Satgas COVID-19 Heri Trianto mengatakan,
Karena memang tadi aku cuman hadir aja.
Sehingga karbon yang keluar itu, emisi yang keluar itu bisa ditekan.
Satu mobil di depannya sudah melintas, sudah dalam kondisi clear, baru kita melintas.
Ke depannya harus seperti itu. Kita nanti.
Nah, yang kedua memang kita lihat ada cawe-cawe presiden dan bansos ini juga terkait putusan MK yang menyatakan bahwa tidak ada bukti terhadap cawe-cawe presiden dan juga penggunaan bansos terkait dengan kebutuhan untuk pemenangan salah satu paslon.
Karena pemilu itu tidak sekedar melaksanakan atau melahirkan anggota DPR saja.
Dengan cekatan mengikhtiaskan asas ini sebagai berikut.
Tetapi juga dalam mengambil keputusan saat bermain basket.
Nah, tetapi kita tentu bertahap.
Buat menyiapkan Indonesian Night Market, betul?
Ya sebenarnya kalau kampung halaman kan memang kelahiran saya kan di Banyumas.
Mainly Mexico, sometimes Colombia, and it's coming.
Kalau sementara yang kita deteksi.
Tapi nanti kalau udah misalkan udah ke bawah ombak, saya push, nanti saya bilang up.
Karena produksinya aman di masing-masing daerah.
Merinding sih. Wah, itu gue hampir nangis. Jujur gue hampir nangis.
Saya kira dalam rangka terutama agar BBM ini tepat sasaran ya.
Yang dipicu oleh emosi yang kuat seperti sedih dan gembira berlebihan.
Kalau pasokannya tidak baik, stok tidak memiliki, ya pasti harga akan naik.
Hamparan sawah yang memasok kebutuhan konsumsi lebih dari 6.000 santrinya.
Tempat makan nasi uduk yang sudah hampir berusia 30 tahun ini.
Jadinya seperti terbuka lagi gitu.
Mehdi, sang pemilik, mengolah sendiri roti kebabnya yang berbahan dasar gandum.
But made Easter a time of cultural.
Ada bunga-bunga merekah kembali.
Melalui patung, karena tidak bisa.
Kalau Ukraina kan memang secara teritori terbesar di Eropa.
Terhadap sebagian besar komunitas migran dan pengungsi.
Nah, kemudian pertanyaan lanjutannya.
Mulai dari menyampaikan visi misi dan program kerja.
Kementerian Perhubungan agak harus hati-hati kitanya.
menit bermainnya sih banyak sekali ya
Itu lu masuk berarti karena beasiswanya apa gimana?
Tiba-tiba akan jadi masuk akal dalam hidup Anda.
Tuhan menciptakan kita untuk bersekutu dengannya.
Di follow lah, apa gimana, apa kenalan lah segala gitu kan. Iya, benar juga. Hahaha.
Yang mesti kita lakukan untuk kita berkorban.
Menurut pakar kuliner Fadli Rahman, istilah takjil ini diserap dari tradisi masyarakat Arab.
Karena untuk tahun 2004 belum ada justifikasi yang bersifat empiris.
Gado-gadonya, petis kangkungnya biasanya gitu.
Hal tersebut akibat banyak dokter yang berada di bawah tekanan yang terus bertambah.
Saya pikir ini tidak momentumnya.
Sebelum meninggal, Nadira sempat menjalani perawatan.
Sekitar 23 hiu paus yang sudah kita tagging.
Ke babak ketiga ini harus.
Dan tergantung kita bekerja di mana.
Menghadapi tahun politik ini kita berharap ya para politician itu menjadi negarawan lah.
Berapa, apakah ada korban terkait dengan kecelakaan ini.
Ia mengetahui akan penggodaan-penggodaan halus.
Oh, hidupku sungguh-sungguh menjadi baru.
Ulek kencur dengan bawang merah, bawang putih, kemiri, dan garam.
Seperti laboratorium daur ulang sampah yang saya datangi ini.
Tapi ingat ya, jangan makan berlebihan saat berbuka puasa.
Yang memiliki unsur budaya dan magis.
Kain ini memiliki tekstur berbeda.
Terus tiba-tiba motoin IBL Gojek 3x3, kenapa tuh, kok ada angin apa tuh waktu itu?

Proses music scoring biasanya dilakukan dengan menentukan adegan mana saja yang patut diberikan musik atau tidak.
Museum kali jangan-jangan kan.
Sejumlah kendaraan yang melintas di Jalan Raya Pisangan, Tambun Utara mengalami mati mesin akibat menerobos genangan air banjir hingga ketinggian 50 cm pada Minggu pagi.
Nah, oleh karena itu ya harus kita tanggung bersama.
Dan tidak kita harapkan korban jiwa yang cukup signifikan.
Itu kan seperti mengkritik diri sendiri.
Untuk Idul Fitri mungkin nanti akan diberitahu.
Butuh cara khusus untuk bisa mengendalikan si kuda.
Sedangkan kepingan emas 7 gram berhasil terjual 1.500 buah.
Meski warung kopi ini menyediakan aneka kuliner lain baik berbahan mie maupun nasi, kebanyakan pengunjung yang datang memesan mie Bangladesh yang dijual seharga Rp13.000 seporsi untuk ukuran reguler.
Using their socio-economic index for areas.
Yang merupakan angka terendah sejak tahun.
Pertama yang untuk Kaesang itu.
Mulai dari waktu istirahat yang cukup, rata-rata orang dewasa membutuhkan waktu tidur 7 hingga 9 jam setiap malam.
Baik, terima kasih untuk insight-nya bersama kami di Prime News, Mas Reza Inrakiri.
Diberikan ruang satu lajur plus.
Seolah olah kan dirugikan dan lain sebagainya.
Amandemennya gagal, balik lagi ke teks awal.
Artinya itu merevitalisasi kembali ya.
Saya katakan bahwa memang kita risau adanya oknum, apalagi oknum itu berasal dari unit yang dianggap.
Dan itu pun terjadi di seluruh Indonesia.
Puluhan tahun bergabung dalam
Irwan yakin usaha yang ditekuninya ini bisa terus berkembang.
Sementara pemudik yang menggunakan sepeda motor diprediksi sebanyak 31,12 juta orang.
Tapi Pak Bambang, ada tidak sebetulnya standar waktu yang menjadi indikator untuk kepolisian dalam menanggapi laporan dari masyarakat?
Anak anak UPH College belum? Cewek-ceweknya.
Jual beli, barter, maupun aktivitas lain.
Memang diadakan baik itu oleh pihak KJRI, KBRI.
Asalkan tetap memperhatikan kebutuhan kalori tubuh.
Kakak kandung legenda basket Indonesia Ali Budimansyah ini.
Untuk mencetak kerupuk mie kuning dengan cara manual seperti ini.
Memang bullying sudah ada padanan katanya dalam bahasa.
Melimpahnya limbah daun nanas membuat Alan Syahroni, pria berusia 33 tahun,
Agar terhindar dari cedera ACL.
Itu jam 22.00 baru boleh.
Ya, yang pasti bahwa kita dengan memperluas sasaran vaksinasi kemudian tidak meninggalkan ya prioritas untuk mengejar vaksinasi kepada lansia.
Jadi kan biasanya kalau pacaran teleponan sampai malam.
Langsung oleh Ogawa dan juga.
Mas Yudi, Mas Alfred. Terima kasih sudah mau meluangkan waktunya.
Ya Kak, nanti kita ada merchandise.
Yang pertama adalah regulator, dalam hal ini pemerintah.
Angga Putra, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.
Yang paling umum adalah metode laser.
Masih lapar, error, terlalu lapar.
Tapi memang belum full swing seperti kondisi sebelum pandemi.
Jadi jalurnya cepat maksudnya.
Jadi tempat taruhan dan ini nggak benar gitu.
Prabowo Subianto terkait dengan Gaza.
Menaikkan harga pada saat jelang panen raya atau mulai panen raya.
Budaya kami orang Sumba.
Nah, kita tahu bahwa Undang-Undang ITE ini sebenarnya tidak hanya mengacu kepada hal-hal.
Dari mulai awal-awal tuh bisa memotivasi.
Jadi bukan hanya pengetahuannya, tapi juga mereka merasakan bahwa ada dampak langsungnya.
Desio Hartonowati, pedagang pecel lele tersebut bukan anggotanya.
Atau sekitar 13 juta populasi dari total sekitar 52 juta populasi.
Masyarakat, khususnya masyarakat pengguna kereta.
Receptors. Originally, they came from poppy plants. So people
Target pemerintah untuk 2024 saya kira mencapai 30 juta ya.
Jadi lebih kuat untuk tidak dirubah.
Tapi saya memiliki keyakinan bahwa pertanian ini akan memberi dampak yang signifikan lah untuk perekonomian Bali.
Nah, kebetulan di atasnya itu rumahnya, itu kebanyakan itu bukan bangunan tahan gempa.
Dari grup-grupnya dan anak-anaknya seperti UNTR, ALI, ASGR.
Bahkan tadi sebelumnya yang udah dilihat ya, dari anaknya mati, entah induknya lagi hamil pun mati. Gitu.
Ya, tapi di basketnya juga dia kasih yang terbaik.
Ya itu semua orang, itu sebanyak itu orang yang bikin The Last Dance itu.
Seperti sebuah kios bakso yang berlokasi di Jalan Raya Laladon, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sebab tebu bisa dipanen hingga tiga kali.
Jalan jauh kan tidak terlalu capek. Dibandingkan dengan Beca engkol. Beca engkol. Iya.
Ini sampah-sampah dari kemarin itu baru sampah-sampah styrofoam.
Tepatnya pada pukul 12 lewat 18 menit waktu Indonesia Barat.
Peranan itu di pemerintah yang saya pimpin.
Oh iya. Jadi kita agak deg-degan juga nih. Wartawan.
Untuk membicarakan bagaimana terkait dengan kemajuan demokrasi.
Dilanjutkan oleh IBL gitu.
Lepaskan jari untuk memperlihatkan.
Karena mereka sudah berkomitmen akan mengawal pemerintahan Pak Jokowi.
Penduduk setempat di tengah hiruk pikuk kehidupan kota.
Kini memantiknya untuk ikut mencari cara perawatan lahan yang lebih efektif pada perkebunan dengan lahan lebih luas.
Hanya mungkin tipe beban itu berbeda.
Jawa ini kan sebetulnya lahan subur untuk pertanian dan cadangan air baku.
Apa kira-kira mimpinya Mas Tera apa nih?
Besar-besaran di tata kelola perekrutan.
Households. I think there's scope to go further.
Baik, kami garis bawahi upah kenaikan.
Dibilang nggak kenapa-napa kok, dia kan tenaga medis gitu loh.
Hidangan rahang tuna ini merupakan menu andalan di sebuah kedai di kawasan Jalan Pahlawan, Bandung.
Masih kurang, bisa minta ditambah lapisan pengaman ketiga menggunakan karung.
Nah, katanya perbanyak sarapan bukan harapan. Nah, baper kan?

Dan saya meyakini bahwa sebenarnya PNS masih menjadi primadona.
Dan kasus meninggal itu 2,71%. Artinya kita menyadari secara penuh bahwa transmisi virus masih ada di masyarakat. Kendati pun kita sudah
Itu sebenarnya dia menjadi orang yang running perusahaannya sendiri.
Agar mereka bisa compete untuk generasi emas Indonesia di masa depan.
Jadi berdasarkan prioritas ya vaksinasi yang dilakukan.
Sampai berapa itu Mas murahnya Mas?
Nah, untuk nilai-nilai tersebut.
Nah, kita percayakan saja sih sebenarnya pemerintah untuk bisa menertibkan.
Sebuah sepeda motor di Kediri, Jawa Timur terbakar akhir September.
Yang tidak ada yang bebas dari efek simpang ataupun efek samping.
Yang kemudian tampil atau terlihat di permukaan. Tetapi seiring dengan penetapan pemenang di pemilu yang lalu oleh KPU.
Jadi kalau menurut saya mix double itu mereka harus lebih ekstra keras gitu, ekstra kerja keras lagi.
Pada saat kita berusaha untuk membujuk dan sebagainya.
Argentina dan Prancis menjadi dua tim yang akan memperebutkan trofi juara lewat laga itu.
Cara makannya ditaruh di atas roti pita dan langsung dihap.
Kebiasaan berpakaian glamor yang kerap dilakukan jemaah haji asal Sulawesi Selatan juga bukan tradisi Bugis Makassar.
Ataupun sembahyang di kelenteng-kelenteng begitu ya.
Alumni dari Al Zaytun juga gitu.
Bilby. The bilby has been here for millions of years.
Ini perbedaannya agak cukup signifikan ya Mbak dengan trotoar yang di depannya gitu ya.
Sebenarnya siapa sih pemain di balik?
Jadi perlindungan itu penting gitu ya.
Atau jaws yang giginya itu begitu tajam.
Misalkan pemirsa di rumah tadi ada yang ketinggalan.
Wah, ini kalau kemudian didiamkan.
Beras ketan yang sudah matang bisa diangkat.
Tapi kan itu udah difasilitasi sama Perbakin kan.
Emang hobi masak ternyata dari dulu setelah gue flashback.
Berarti solusinya menurut Mas Owi gimana dengan tadi penjabaran yang Mas Owi sebutkan?
Jadi lu kepikiran pengen nekunin basket kan waktu itu kan?
AC-nya nyaman, lebih enak aja, adem.
Tapi Ya, tapi kan secara langsung. Makanya.
Karena memang dalam proses pembuatan si kuahnya ini juga tadi ditambahkan gula selain rempah-rempah lainnya.
Nah, bagaimana itu menurut pendapat Bapak?
Pemeran Yuni juga kabarnya baru pertama kali melakukan proses produksi film panjang.
Untuk nambah lubang kita tambah sekitar 4.000 sak juga untuk penutupan lubang.
Harus bisa, Om, anak olahraga, Om. Oh.
Artinya apa? Artinya petani juga mulai mendapatkan angin segar juga gitu ya.
Oke, mantap sekali cerita yang sangat.
membuat kita itu berdesakan dan akhirnya kehabisan nafas.
Tetapi kalau memberi barang-barang itu pasti turun.
Wah, ini jadi ini adalah satu tantangan dan sekaligus peluang ya.
Kalau bolak-balik setahun masa muncul masalah terus.
Jadi kita Yayasan Konservasi Indonesia ini sebenarnya yayasan yang berdiri di Indonesia.
Jadi itu sangat-sangat dihindari.
Jadi sebenarnya barang itu, Pak, kalau kita lihat secara kasat mata saja, dia memang sudah bukan emas.
Nah, masih tinggal 50% jalur tengkorak yang dulu kami.
Kalau Abo sih kan sebagai awam gitu katanya.
Sehingga ketika ikan bawal yang agresif ini berusaha melompat ke sisi kolam yang lain,
kabinet nasional memiliki target untuk membangun satu dua juta rumah selama lima tahun
Agak jauh kan. Terus abis itu ada.
Menerima pekabaran-pekabarannya dan juga bersedia untuk meluaskan pekabaran-pekabaran ini.
Karena baru dibuka, jadi kan ada ininya, ada roadmapnya tadi ya.
Meski berdomisili di kawasan Jakarta Pusat,
Lab sekaligus workshop ini sengaja dibangun sebagai etalase.
Gue akan memilih untuk ngegedein si 23.
Kalau yang satu menyiapkan harga 55, kemudian yang berikutnya 56.
Apalagi kalau memang kita lagi ada cedera atau kita lagi ada problem.
Atau kain penutup Ka'bah yang terhampar di dinding mihrab.
Saya belum paham, maka saya tidak bisa menyikapi.
Termasuk Prabowo Gibran berkemeja biru muda begitu ya Pak.
Jika Anda ingin merasakan pengalaman sama seperti saya, saat ini KAI Wisata menyediakan 6 gerbong panoramik.
Lintasan balap MTB ini rencananya akan dicoba dalam pre-event yang diikuti oleh pembalap-pembalap daerah dan nasional.
Yang memiliki kaleng itu adalah seorang janda tua.
Wit, lu medok lu hilang gak di Jakarta udah agak lama nih?
Air yang jernih membuat keindahan biota laut yang beragam.
Sistem yang ada di pesawat Boeing 737.
Dan poin ketiga adalah adanya upaya menghalangi proses hukum pengungkapan kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Ketemu Irak bukan baru kali ini.
Makanan Indonesia itu kan sangat beragam.
Kemudian Direktorat Sistem Informasi dan Perpustakaan Ubaya.
Kita juga pas bikin acara masih harus pakai masker, masih harus apa swab antigen lalala gitu ya.
Untuk lu menjadi researcher sekarang apa?
Sedangkan PP yang sudah kita tolak juga ada PP 36 contoh ya tentang pengupahan.
Dua tim, Bali dan Borneo ya, Chen.
Mempunyai kewajiban untuk terus mendorong.
Gue daftar ngakal-ngakalin lah, medianya apa? Deddy Loy.
Saya kira memang layak ya, terbagus di KBC.
You care about humanity, use your heart to vote.
Sebelum bertolak ke Pontianak untuk kampanye selanjutnya.
Ya, di Simpang Sungki, Kecamatan Kertapati inilah becak motor banyak terlihat mangkal.
Mereka menggunakannya untuk tetap melakukan kontak sosial dan berkomunikasi.
Disaring dengan hukuman football family-nya.
Di bulan Maret kemarin kita panen gabah ya.
Currently our member itu sekarang ada.
Sebuah kabupaten di Papua yang terletak di Teluk Cendrawasih.
Atau mumpung ada space gitu ya.
ASN ini akan dipindah secara bertahap karena kita harus menyiapkan fasilitas-fasilitas pendukung.
Satu lagi, sebenarnya totalnya 10.
Jadi hanya di jam-jam tertentu, hanya di jam-jam sibuk saja.
Sehingga memang pengawasan obat itu sangat-sangat ketat.
Ijuh yang sudah menggeluti bisnis dorokdok sejak 30 tahun silam.
Dalam sehari, kedai bakso yang buka sejak 2 tahun terakhir ini mampu menjual puluhan mangkuk bakso jengkol dengan harga Rp50.000 per porsi.
Tapi Cak Imin cawapres besok debat dia kan ketua partai.
Setiap acara pertunjukan tari yang dihelat memiliki cerita yang berbeda-beda.
Tapi kita tetap aktif ya Chen ya di Instagram ya. Betul, kita juga sudah mulai merambah ke TikTok ya. Iya.
Etnis Tionghoa di Indonesia melestarikan tarian ini dari masa ke masa.
Ya, kalau sudah dimasukkan ke dalam wadah, odoran ini dihirup minimal 10 atau 20 kali.
Banyak warga Australia lainnya yang juga terkena dampaknya.
Jadi ini ada satu keluarga.
Memicu perlawanan warga Rempang.
Terutama sampah plastik bekas kemasan makanan dan minuman dari warga.
Sampai saat ini sudah ada 1.500.000 yang mendapatkan vaksin.
Kemudian melaksanakan Apen Beren ini sebagai satu penobatan.
Kalau di Men's Qualifying Series 5000 ini ada nama Rio dan juga Ryuki Waida.
And we were there for university and early part.
Ada Ibu Dewi Savitri Wahab di kota Copenhagen.
Tempat ini salah satu sesepuhnya adalah pasangan Wargono dan Siti Rahayu.
Sehingga mungkin advantage-nya ke depan akan jauh lebih banyak begitu ya.
Jadi maksudnya Pak Prabowo dan Mas Gibran mencontek apa yang sudah dilakukan Mas Anies?
Lantaran sudah lama tidak turun hujan.
Makanan penutup kali ini adalah char wagyu panggang yang disajikan dengan kuning telur yang dimasak dalam minyak truffle.
Sebelum menjadi abdi dalem, saya harus mengikuti latihan terlebih dahulu.
Kemudian, nah itu kan ada hal-hal yang harusnya dia curiga, tapi dia terima.

Untuk mendapatkan hasil yang sempurna, matang dan empuk.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.
Desain maksimalis tetap mengedepankan warna-warna yang berani.
Dan apabila tidak terlalu penting, sebaiknya tidak keluar rumah.
Itu ada yang lebih besar dari 80.
Yang sudah ada sejauh ini. Artinya khusus untuk sesar Lembang ini bisa diprediksi nggak Pak, kapan gempa besar yang kekuatannya magnitudonya maksimal bisa sampai 7 itu akan terjadi?
Dan juga sampai saat ini bahkan kolaborasi dengan musisi internasional tuh banyak banget gitu.
Ini pertama kali saya nyobain bakso teripang.
Selama latihan dilakukan dengan program yang tepat dan porsi sesuai kemampuan.
Final, final. Final sih dapet sih, gue percaya.
Saya mau sapa dulu rekan-rekan wanita. Saya berharap semua ada dalam keadaan baik dan kehidupannya dipenuhi dengan semangat ya.
Tujuan wisata sudah siap.
Puter. Kan diplomat kerjaannya kan.
Nomor 3 tahun 2021 bisa sinkron dengan Inmendagri nomor 7 tahun 2021.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menyatakan bahwa ceiling price atau batas tertinggi
Tapi memang tadi karena kepentingan pemerintah termasuk dengan perusahaan itu sudah satu.
Karena mereka gagal bayar. Hmm.
Kalau menurut saya lebih kontekstual, lebih konstitusional.
Ini kita Sultan Ikram sebagai senior. Oh,
Menggunakan bahan-bahan asli Australia menuntut kemauan untuk melakukan eksplorasi dan penelitian.
Dan satu karungnya kurang lebih 30 kilo, artinya sehari 150 kilo.
Tepung terigu.
Kecuali tersedia jok untuk penumpang.
Dan sekarang bahkan sampai 10% aja gulanya.
Sudah dilakukan selama 2 minggu pada bulan Agustus lalu.
Apakah hal ini tidak akan bisa terurai begitu masalah yang terjadi?
Vaksin PCV juga dapat dilakukan bersamaan dengan pemberian imunisasi pentavalen.
Albi Pratama, Robih Batiar, Tangerang Selatan.
Meski begitu, pengisian bisa dilakukan untuk dua kendaraan langsung.
Ini kita masih ada di season ketiga, masuk ke episode ke-93. Betul, betul, betul, betul, betul. Ini akhirnya kita mengundang satu cowok lagi nih, Bu.
Rumornya sih, rumornya ada rumor si Pascal Siakam.
Berasal dari berbagai kalangan.
Kalau Bibit bukannya peer to peer ya?
Hari ini tepat satu tahun peringatan invasi Rusia ke Ukraina.
Jadi ada lima kampung yang kena, yaitu Blongkek,
Justru istilahnya namanya naiknya di streetball.
Tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan.
Nah, beliau seorang panglima perang di Kerajaan Mataram, yaitu Mataram Islam, yang saat itu rajanya Sultan Agung.
Nah, seperti tai lalat ya, seperti hitam gitu ya.
Sang ayah Sukari dan Wahyuningsih sang bunda berpikir kalau mereka tidak ingin nama yang rumit, namun tetap berbeda dengan yang lain, sekaligus mudah diingat.
Setelah itu barulah proses panjang pengukusan dimulai.
Itu basket sama bolanya bagus tuh, karena waktu itu gue suka main bola juga. Gitu.
Karena itu, penting untuk melakukan pemanasan sebelum berolahraga.
Jadi mereka sebelum berangkat di Solo tuh mereka suruh beli koper dulu.
Apa yang sebenarnya Anda ya, Mas Riar sebagai filmmaker.
Meski berdomisili di kawasan Jakarta Pusat,
Mas ini berbicara dengan tokoh gitu ya.
Yang itu yang gue pengen orang lain tahu.
Sekedar gemar, suka ataupun gemas saja tidak cukup untuk menjadi alasan memelihara hewan.
Ya, sampai saat ini proses perbaikan dan pemulihan pelintasan kereta Jalan Madukoro Semarang ini masih dilakukan terus oleh petugas PT Kereta Api Daop 4 Semarang.
Masih ada harapan-harapan yang kemudian memunculkan kayaknya nih mereka pengen Anies Muhaimin itu tidak selesai kemudian dalam gugatan MK saja.
Terus ada juga kita yang tahun lalu juga ngehadirin seperti medical gitu.
Yang menghubungkan Bandung, Sumedang, dan Majalengka.
Ketika bayi macan tutul ini baru berumur 20 hari.
Pada umumnya roster berukuran 20 x 20 cm.
Bali ini kan baru dapetnya setelah All Star break aja gitu.
Setiap tahun nanti sampai tahun 2024 akan diselenggarakan motocross GP di sini.
Apalagi perempuan ya di berbagai macam daerah.
Suasana Ramadan di kota Denmark yang penduduknya ini sangat multikultur begitu?

Tapi tempat wisata akan bertanggung jawab.
Ini semua pasti akan terdampak.
Saat ini sudah ada prototipe dua rumah murah terapung yang ditawarkan seharga 130 juta rupiah.
Iya, blessing banget buat si pembeli.
Umumnya sebelum pecah, aneurisma tidak bergejala.
And families who will receive lower energy bills as a result. But nobody should suggest that there aren't real cost of living pressures around the world and in Australia, and energy prices are of course part of that. And
Semua rutinitas tersebut selalu dilakukan dalam suasana hening.
Terima kasih untuk pembahasannya dan juga informasinya untuk kami malam hari ini.
Yang pertama itu gue masukin di pilihan SMA gue pertama 6, 82, SMA 3.
Tersedia di beyondblue.org.au.
Tapi apa? Impor terus-menerus meningkat.
Saya tuh jualan tuh sehari paling dapat untung 70.000.
Dalam sehari, warung bakso ini bisa menghabiskan 1,5 kuintal daging sapi di hari biasa.
Selain pelayanan kesehatan, Puskeswan Ragunan ini juga memiliki shelter penampungan kucing liar.
Kemudian di banyak perusahaan juga menggunakan solar PV loh banyak sekarang nih.
Jadi negara menciptakan universitas sebagai eskalator sosial ekonomi.
Nah, jadi ini kita lihat.
Ini bisa gimana?
Indonesia lokal atau?
Jadi di sini kita bisa main yang seperti kayak jogging santai atau sepedaan centil gitu kan.
Nomor penerbangan SJ182 yang terjadi pada 9 Januari 2021 di perairan Kepulauan Seribu.
Yang sekarang lagi ada di TV.
Bagi orang lain yang mungkin saudara tidak ketahui.
Mbak Caca tahu nggak tanggal proklamasi kemerdekaan Indonesia?
Jelas sekali ya Pak Niko ya, dalam firman ini memang kita harus benar-benar mempersiapkan diri.
Tapi setirnya ini terlihat terlalu berat menurut saya.
Makanya menurut saya lebih baik sama sama didorong.
Kemudian diberi taburan udang kering yang renyah untuk menambah cita rasa gurih.
Begitu hilang bola langsung turun semua di pertahanan sendiri.
Saya ada kayak gebak-gebak merah gitu.
Jadi pergerakannya dan habitat dari hiu paus yang ada di Teluk Saleh ini dan yang ada di Papua Barat cukup berbeda juga.
Dan pastinya saya meyakini seperti yang baru saja kita diskusikan ya Pendeta.
Kayak sebenarnya kita udah pas si Miyu mukul ball kitnya.
Ada ikan pari yang saya suka sekali.
Masuk tungku pembakaran itu pernah.
Yang sebelumnya itu tidak kita butuhkan atau bahkan kita nggak tahu bahwa itu ada.
Ekonomi bagi masyarakat dengan menjadikan hiu paus sebagai potensi wisata.
Oke, kita harapkan juga akan seperti itu nanti di tahun depan, di tahun 2022 ada mungkin kalau tadi Ucup bilang banyak ternyata yang nggak survive dari pekerja musik.
Ia mengatakan masih ada tindakan lain yang dapat diambil untuk menurunkan harga energi lebih lanjut.
Bedanya apa ya, Kang, ya, sama bir Pletok ya?
Munara Wampasi menjadi festival yang membingkai sejuta pesona Biak.
Dan saya baru saja menciptakan sebuah planet.
So we put them into play here.

Tapi tahun depan saya pikir sudah bisa.
Butuh semua riset sih menurut saya buat.
Kalau mau balapan drifting ke sini gitu. Nah,
Kedua, harusnya pemerintah melakukan rescheduling.
Easter is followed by the Gregorian.
Bagaimana si kandidat mau mendengar.
Kecuali saya menjadikan waktu bersama Tuhan.
Serta ramah lingkungan bagi semua orang.
Lantas apa sebenarnya yang terjadi dengan BUMN Karya Indonesia?
Dan momen Lebaran jadi masa panen baginya.
Terus karena tim Bali United ini kan salah satu tim yang punya manajemen yang bagus lah.
Maka pekan depannya adalah 600 kalori.
Kini, Dewa sedikit demi sedikit mulai mengintegrasikan penggunaan teknologi dalam bertani.
Kalau dibilang bosnya sama juga nggak bisa dibilang gitu ya.
And then juga sama Coach Agung, Kristianto, dan beberapa lain, Coach Mario juga dan Coach.
Apalagi ini gitu ya, yang konfliknya tuh baru dan salah satu peserta konfliknya adalah salah satu negara besar gitu ya.
Bahkan belum sampai ke.
Lebih dari itu, konservasi juga bisa menjadi pendongkrak.
Kasih ya, gimana ya? Apa?
Panggungnya itu benernya emang dari awal DBL itu.
Agar Anda tidak tertimpa.
Lalu kita waktu itu Katon juga lagi busuk.
Untuk bersih-bersih lah ya, mandi atau untuk bersih-bersih yang lain rumah tangga.
Pada awalnya mungkin masyarakat Indonesia merasa ini aneh, termasuk saya.
Harga gabah dibanding dengan harga pembelian pemerintah justru lebih rendah.
Coba disampaikan. Baik. Tapi nggak bisa dilihatin juga gitu ya.
95-an. Iya betul. Belum, masih 112. Iya.
Tuhan di sana memohon kita untuk memilih jalan yang berbeda.
Bisa mengelola itu dengan baik, bisa kemudian memanage dinamika itu dengan baik.
Sebenarnya konsep atau desain dari rumah Risha itu
Dan suku cadangnya agak susah juga sih.
Hangat dan akrab yang biasa dipakai kaum perempuan.
Sehingga tidak terjadi kerancuan di dalam menyampaikan sebuah pemberitaan.
Gue SMP pernah ikut ekskul basket aja.
Apa biasanya kegiatannya, tradisi di sana?
Nah, memang di beberapa kondisi rumah tangga.
Ikan beong berukuran besar dipotong menjadi lima bagian.
Jadi kalau saya ngelihat aja masih banyak timpangnya gitu loh, Mas.
Selain tidak aman, minimnya lahan parkir di permukiman sempit juga dapat memicu konflik antar warga.
Bor itu di rumah sakit tidak lebih dari 60%, bahkan cenderung menurun.
Yang juga ikut melaksanakan ibadah haji.
Atau denda paling banyak Rp250.000 yang diatur dalam pasal 275 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Telah menyetujui penjualan ayam yang terbuat dari sel hewan.
Dari simulasi tersebut, perubahan aturan Undang-Undang PPH ke Undang-Undang HPP.
Sementara ini produksi obat-obatan dilakukan di Indonesia, tetapi bahan bakunya masih diimpor.
Masih tinggi ya angkanya, apakah yang akan dilakukan oleh pemerintah untuk mengurangi ketergantungan ini ke depannya?
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus bisa dibenahi oleh parlemen kita termasuk dengan pemerintah dan kepolisian.
Hormati, marilah kita simak bersama.
Sehingga caranya adalah kita harus list down atau membuat daftar.
Seperti tahu susu, tahu keju, dan tahu cengek atau tahu cabai.
Serta Jeremy Christophorus Tulaar di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Terus akhirnya rezeki lu emang main di Liga Profesional Indonesia nih.
Dokter spesialis gizi klinik Sani Ngatijan menjelaskan.
Jadi untuk mengganti lensa yang keruh itu tadi.
Jadi tempat-tempat yang paling kita banyak fokus memang ada di tadi di Sumatera Utara.
Biasanya, penipu meminta uang dari korban dengan janji bisa melipat gandakan uang tersebut.
Not the pace, it's the slowing down and
Bersatu dengan rasa gurih nih dari tepung berasnya, dan ini gulanya, gula aren atau gula kawung yang langsung di
Setelah air perasan tebu terpisah dengan ampasnya.
Sedikitnya ada empat hal yang dicantumkan dalam surat yang ditandatangani oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Nggak bakal menang Raptors itu kan karena KD cedera.
Hanya kencur lah.
Tanpa dikenakan biaya pulsa.
Nah, ini yang menarik karena membutuhkan kesabaran, membutuhkan ketelitian, dan kerja keras ya.
Satu yang kemudian mungkin menjadi catatan.
Dari awal kita sudah menggunakan PPKM Mikro.
Hindari penggunaan dan penambahan aksesoris yang tidak sesuai standar ya.
Di sini kita banyak di oceans, tapi juga kita masuk di bidang pesisir juga.
Dan itu salah satu tempat yang pengen banget aku datengin.
Tapi di lain pihak kita juga ingin berbicara.
Lengkap dengan cemilan pendamping.
Kan sebenarnya gini, ketika misalkan menteri dan wamen, kita punya bisa mengukur, saya sebagai akademisi gitu ya, mengukur apa kinerja wamen itu.
Dalam sehari, 200 porsi yang disediakan habis dalam waktu 2 jam saja.
Nah, ini kan agak susah juga kan ya.
Ya, insya Allah ini menjadi penanda yang lebih baik.
Oke, jadi kalau kita lihat pada akarnya telah banyak sekali studi.
Makan bergizi ini meningkatkan daya tahan imunitas, mencegah penyakit.
Pidana yang dikenakan kepada para tersangka.
Namun kini sego tiwul menjelma menjadi hidangan khas Wonogiri yang terkenal dan mudah ditemui.
Bidan Pita adalah tenaga kesehatan yang bertugas di Puskesmas Ciseme.
Disebutkan hal ini sebagai upaya untuk mendorong warganya yang berusia tua agar mau divaksinasi COVID-19.
Banyak negara-negara, terutama negara G7.
Dulu memang rawan aksi kejahatan, copet atau gimana nih?
Hujan deras juga mengguyur beberapa daerah di kota dan Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Silakan berproduksi, kemudian BUMN disiapkan untuk menjadi off-takernya.
Soalnya kalau gue lihat kan si Bryn Forbes kan dibalikin lagi tuh ke Spurs tuh.
Majelis Ulama menganjurkan Kementerian Agama memasukkan pedoman perilaku jemaah haji setelah kembali ke tanah air dalam program manasik haji.
Kencur itu kan obat, obat tradisional.
Awal-awal tremor tremor gila tuh pasti kan ya?
Kalau tutup satu harian kasihan juga.
Kalau di kota Astana itu mungkin 50-an gitu.
Dari pertanian langsung, yang 45% dari makanan, minuman, distribusi, dan sebagainya.
Tinggi atau rendah, kaya.
Rusia punya akses untuk memobilisasi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Sama seperti apa ya, kemarin kita nanya-nanya juga pemain lain gitu.
Batu bara tetap bentuknya hitam gitu ya.
Ya, akhirnya kami meeting Zoom bertiga.
Dan panggilan datang dari kantor pengacara.
Menjadi dalang bukanlah hal yang mudah.
Nah, ada faktor yang paling penting dan ini mutlak bagi seseorang.
Kalau untuk makanan ini rasanya.
And it's an atrocity that we, of course, do not agree with.
Biasanya kalau aku kompres.
Oke, tapi ternyata tidak di bayangan kita kan kalau misalnya boleh atau adanya pelonggaran membuka atau lepas masker.
Pengobatan. Soft skill-nya adalah bagaimana pelayanan kesehatan itu bertumpu pada pasien dan.
Tentunya penyidik nanti akan membentuk tim dengan stakeholder terkait masalah barang-barang yang sudah disita.
Sangat menarik sekali ya untuk para pembeli.
Dengan kondisi yang terjadi saat ini?
Ya, ya King sih sebenarnya emang secara tim ya.
Ya gue harap sih Davion Mitchell bisa dapet minute play yang oke sih supaya dia bisa nunjukin.
Jadi 2014 deh, gue masih main tuh. Ya, benar.
Untuk mencegah penyakit-penyakit yang disampaikan tadi.
Dan juga bukan berarti kita tidak ingin memenuhi apa yang sudah dirilis timnas.
Bagaimana ketika kita tidak.
Per 100 gram beras merah mengandung 6,2 gram serat.
Tapi kan misalnya gini, kalau kita lihat sekarang di F1 siapa sih paling tua? Fernando Alonso gitu, dia udah 40 tahun gitu.
Dalam situasi yang kesel.
Udah lah gue balik lah, comeback lah gue ke liga profesional gitu.
Eits, telur belum bisa langsung diasinkan ya.
Lalu ada rasa ketidakadilan bagi rakyat.
Cibutet sama Jordan waktu itu.
Santannya juga dikasih daun pandan.
Pas giliran seleknas dia sakit, dia nggak bisa masuk pelatnas.
Mengenai kekhawatiran siapa saja yang dapat mengakses dana asuransi disabilitas nasional.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Lalu dalam perjalanan waktu.
Mengendarai becak motor kelihatannya memang mudah.
Dan ini tentu sumbernya adalah dari arah Bapak Presiden.
Karena kalau kalimatnya adalah kalimat ceasefire.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Baik logistik maupun militernya dari darat ke laut. Oke. Ke laut.
Yang pertama mungkin kita waspada aja sih Pak, kalau misalkan ada gempa terjadi gitu.
Gue langsung kayak, wah kamu hebat banget.
Mereka tuh sampai riuh saling menghujat. Padahal ini sebenarnya pemilu juga udah selesai begitu.
Selama puluhan tahun di ibu kota.
Yakni tentang penolakan Kementerian Perindustrian.
Kalau toksik dalam konteks sikap interaksi sehari hari barangkali bisa kemudian dinetralisir.
Tapi ironisnya kita begitu sangat tergantung ya, Mas.
Nah, itu jumlahnya adalah sekitar hampir 15 juta rupiah.
There's a lot of support.
Dan ini sebenarnya ya sebenarnya ini lagi hot juga sih, Chan.
Dan dengan pemasangan stent itu aliran darah diarahkan ke arah yang normal.
Saya cuma memikirkan betapa indah surat itu.
Memang variable-variable cost dari pembentuk harga beras itu sendiri.
Sebenarnya kan belum terkonfirmasi dengan data ya.
Barang yang diimpor melalui skema impor barang kiriman berasal dari transaksi pada marketplace cross border.
Wisma Atlet Kemayoran yang sempat menjadi rumah bagi atlet dari 33 negara peserta Asian Games
Dan juru bicara TPN Ganjar Mahfud, Pangeran Siahaan. Selamat sore, Pangeran.
Kalau ini kita kembali ke teknologi, karena sekarang ya tadi.
Perbedaan kimia dan perubahan pasti kan pasti berbeda dong antara zat asal kan memang targetnya.
Setelah itu, untuk menambah cita rasa pedas, penjual menambahkan cabai kasmiri dari India.
Setelah eranya Kartosuwiryo.
Di mana misalkan mereka hanyalah pekerja biasa.
Yang 9 tadi itu bekerja sama dan bareng-bareng satu grup itu ke puskesmas-puskesmas di daerah-daerah sangat-sangat terpencil.
Kemudian dilanjutkan dengan pembelian kereta bekas pada 2004.
Justru ini penting agar dapat tetap sehat secara optimal.
Ntar gue suruh orang gue keluar bawa ID card katanya.
Jadi ini juga kita sudah punya early warning system.
Karena kan dulu kita punya kalender tahunan.
Karena dapat dilakukan di rumah masing-masing.
Ya kita waktu itu nekunin basket gitu kan.
Dia nutup lubang.
Ya makanya privat sama dia sampai sekarang gitu.
Ya bener loh, kalau lu udah punya cicilan lu kan kepikiran lagi ngebut, anjir.
Dan akan lebih mudah kalau mundur dari jabatan menteri sekarang.
Kan berarti ada something wrong di sana.
Sayangnya, harga dan ketenaran kain tenun Sumba.
Tapi ya itu programnya inisiasinya dari FIA dan juga Formula E.
Tapi saya pikir adalah penurunan nilai rupiah terhadap US dollar ini salah satunya adalah pelemahan.
Hanya kan pengawasan dari saya kan belum bisa gitu loh.
Waktu aku masih di sini tuh tetangga-tetangga aku tuh seumuran aku semua.
Udah. Ya kan? Situ enak pakai ginian. Kita nggak.
Belajar memainkan alat musik saat.
Gubernur, bupati, wali kota memutuskan sendiri.
Benang-benang ini adalah benang yang kami beli di toko.
Ya Pak, ini kalau ada data dari Kementerian UMKM.
Madu.
Tempat terjadinya transaksi bisnis ataupun.
Sang ayah merupakan orang tua yang mau mendengar anaknya.
Secara geografis, letak Kabupaten Wonogiri berbatasan langsung dengan Jogja, Pacitan, dan Solo.
Karena Perpu hanya ditetapkan oleh Presiden dan kemudian pada saat sekarang baru akan ditentukan oleh apakah diterima.
Ya udah kita buatnya isek gitu.
Oke, kalau paslon 1 mengusung visi perubahan, sudah pasti akan merevisi Undang-Undang Cipta Kerja nggak?
Tidak jarang, banyak pemilik hewan yang memperlakukan peliharaan mereka seperti anak atau keluarga sendiri.
Menurut kalau kepentingan kami dari Kementerian Koperasi dan UKM.
Agar tetap bertahan dan bisa terus diterima oleh pasar.
Pemilik kedai pempek mengatakan menu pempek kekinian miliknya sengaja dibuat untuk lebih mengembangkan makanan khas daerah asalnya, Palembang.
Meningkat menjadi 10 orang dan lebih dari 1.000 orang luka-luka.
Tapi Dek, lu apa nggak pernah pengen main di DBL gitu, Dek? Kalau ngeliat temen-temen lu mungkin yang di DBL gitu.
Logisnya itu kita segera sadar.
Nah, produksi dalam negeri menjadi prioritas utama dalam kita melakukan stocking.
Jadi gue tuh selalu memilih warna yang netral lah, yang laki gitu.
Jangan berada di luar jalur A.
Di sini tertulis gajah ini eksis pada awal Miocene Epoch atau
Selebihnya mereka belajar bertani bersama orang tuanya.
Sehingga tidak bisa selamanya menggunakan LPG tadi.
Nanti rasakan sensasinya dinginnya air tawar gitu, menyelam di air tawar.
Sejumlah pertunjukan seni budaya lokal pun menyita perhatian pengunjung.
Selama gue di PJ gitu, nih squad yang ini yang paling talented lah.
Jadi bukan mereka yang pulang mudik saja.
Yang efektif untuk menjalankan diet Anda.
Hingga kewaspadaan setiap warga semakin tinggi.
Ya, PKPU itu kan sebagai salah satu opsi ya.
Yang pertama soal harga tiket.
Nah, tetapi dalam catatan kami gitu ya.
Siaran favorit Anda. Ya, ini para pendengar yang memiliki kesamaan untuk
Dalam kondisi itu, cairan tubuh akan berkurang.
Kami akan membahasnya langsung bersama Executive Director CORE Indonesia, Muhammad Faisal. Langsung saya sapa, selamat pagi Bang Faisal, apa kabar?
Dan ternyata arusnya cukup deras.
Jam malamnya mereka seperti kurang lebih hampir seperti di Indonesia.
Dan produktivitas tinggi sehingga menghasilkan produk yang baik yang bisa dipasarkan di hilir.
Lalu bagaimana untuk menghindari kondisi ini ketika nanti UMKM bisa masuk?
Ini hanya untuk bendungnya saja Pak, untuk tanggul.
Simak ulasannya dalam laporan khas redaksi.
Negara harus menempatkan pendidikan tinggi itu sebagai eskalator sosial ekonomi.
Tanah dengan alat berat, melainkan hanya menggunakan cangkul. Tanah di perbukitan ini sebagian besar.
Kemudian memaksakan gitu satu ide tertentu gitu ya.
Ya bisa positif, bisa negatif untuk masing-masing paslon.
Jadi penumpang bisa ngeluh kan. Iya.
Susah emang kalau pemain double nggak punya pasangan ya mau sehebat apa juga.
karena itu tidak bisa diangkat ke sana
Sebagian perusahaan, kalau saya ditanya efek ya terhadap ekonomi makro gitu.
Berbagai hal yang menjadi sorotan masyarakat.
Terlibat di transaksi satu mobil seharga 2 sekian M.
Ciri utamanya terdapat sirip di dekat bagian kepala.
Gue sering diajak ke Sentul gitu ya.
Where I went up in opioids.
Sedangkan French Open itu akhir Mei.
Profil kesehatan Indonesia itu nanti seperti apa bentuknya?
Gue ngeliat sekarang badan lu kayaknya udah gede banget ya, Bo ya.
Terigu ya. Oh iya, tepung ketan, tepung ketan. Tambah lagi tepung ketan sama ini apa namanya?
Gen Y dan Gen Z sebagai pemilih dominan.
Kalau memang ini bisa dibicarakan dengan secara apa namanya.
KBRI di seluruh dunia ini kan ada salat Id.
Jadi kita udah langsung kumpul di kota itu.
3T nya berjalannya sejauh apa dan semasif apa?
Jadi masalah pertama adalah.
Lalu dicampur dengan kacang tanah.
Karena profilnya mereka sudah terlanjur muncul.
Karena kan arahan Pak Presiden Jokowi.
Pengembangan Kampung Adat Praijing tak lepas dari peran sang kepala desa Tebara.
Temanya seperti apa, moodnya kayak apa, itu udah gue pikirin.
Nah, itu sudah diserahkan ke situ gitu. Nah,
Dan itu kemudian di stimulan gitu ya.
Artinya dari sisi stok kita memiliki.
Atau penurunan harga sekalipun.
Oke, kami masih menunggu bergabungnya anggota Komisi 3 DPR RI Nasir Jamil.
The hostages returned, but we also.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausriun Dholu.
Katanya tadi mau main sampai umur 35, berarti umur 31 kontrak habis. Andai kalau diperpanjang ya syukur.
Pensiunan pegawai negeri sipil ini memilih mengisi hari tua dengan kegiatan menanam vanili karena dianggap tidak merepotkan.
Konversi ini akan menimbulkan banyak masalah baru.
Biasanya ditemukan dalam bentuk tablet.
Tapi karena tadi Cipalinya itu hanya dua lajur,
Dalam arti sudah mau brojol ya, sudah ada pembukaan.
Selamat menjalankan perjalanan mudik.
Sampai hari kemarin yang sudah tervaksinasi itu kurang lebih baru 10% atau sekitar 5 juta.
Cepat, praktis, dan mudah. Memang ya tidak ada yang mengalahkan rasa masakan rumahan dan yang selalu bikin
Serikat pekerja telah menyatakan keyakinan mereka bahwa pekerjaan di sektor pos terjamin.
Jadi seluruh wilayah bisa kota Cimahi.
Pasti akan terjadi semacam.
Jadi itu berbeda apa yang disampaikan selama ini oleh teman-teman rekan-rekan yang mungkin jarang bermain di Mahkamah Konstitusi.
Kandungan atau zat apa sebenarnya yang ada di AstraZeneca sehingga bisa sebabkan pembekuan darah?
Dan kemudian hadir di situ Babinsa dan Babin Kaptipmas untuk mendampingi para kontak tracer.
Jokowi itu sepertinya kurang jeli dan terburu-buru gitu loh.
Keputusan wasit yang kontroversial.
Lalu balik lagi ke Amerika, ke Washington.
Dan pada segmen ini, calon presiden akan menjawab pertanyaan yang telah dibuat oleh tim panelis.
Kalau di Indonesia kan kita nyebutnya biasanya bajai.
Mulai dari kunafa, baklava, hingga katmir.
Saya tadi maaf kalau harus dipotong.
Hal ini menyusul ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Kita melirik ke negara lain.
Dan sistem pembeliannya saya kira online semua lah bisa diatur.
Bagaimana sebetulnya membaca pertumbuhan ekonomi 3,5 ini dibandingkan juga sebelumnya kita sempat tumbuh sangat tinggi.
Favorit. Demikian juga yang disampaikan oleh Sister Helsi Matiun.
Terus dibikin brem, bremnya tuh jadi agak encer.
Ini merupakan masalah mendesak yang mempengaruhi jutaan orang di seluruh Australia.
Dan genistein ini bisa meningkatkan pertumbuhan reseptor positif dari estrogen.
Kota Semarang bagaimana Mbak Ita? Apakah kemudian banyak akses jalan yang terputus?
Ini games andalan gue nih. Ini namanya.
Alasan beberapa pemudik memilih mengirimkan motor menggunakan jasa ekspedisi ketimbang.
Ya kalau misalnya Mbak Khofifah dan Pak Mahfud.
Menurut pemilik kedai ini, resep ramen didapatkan berdasarkan hasil uji coba puluhan kali hingga mendapatkan rasa yang pas.
Karena sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 itu.
Dan mungkin kalau bahasa Jawanya melek.
dalam kejadian tersebut sang sopir sempat meminta bantuan dari petugas tes perlintasan
Jadi perlu dijelaskan bahwa komponen-komponen produksi memang naik.
Ya, jadi saya berasal dari Riau.
Bahkan kemarin juga sempat ada kunjungan dari teman-teman SMP Rabani.
Karena ada kemungkinan mismatch antara pemasukan dengan pengeluaran.
Ya karena pasti teknologi juga berkembang.
Even using a maps app and
Yakin ini konsep yang sudah disempurnakan, disesuaikan dengan lokal konteks.
Access to employment, inequities in access.
42 akan masuk ke tanah air gitu, Pak.
Terutama kami juga menjual view, karena sekitar kami itu sawah menghampar yang tentunya sangat menyejukkan mata bagi para.
Uang peringatan kemerdekaan 75 tahun.
Dan peletakan dari roof box-nya ini sesuai dengan aturan struktur dari kendaraannya.
Jadi pressure buat Tera atau malah jadi motivasi tambahan atau gimana?
Menyebabkan ada yang sama akan paksa ya ibaratnya itu akan bank.
Misalnya, ya itu tadi yang udah gue sebutin.
Antar penambang emas etnis Tionghoa.
Calling for is for the government to fund that in this budget.
Yang menjadi concern kita adalah.
Ada Pak Arief dan juga Pak Prof. Diandreas.
Dan 3,06 juta ton tersebut.
Kenapa gue masih kayak.
Yaitu di mana baru-baru ini itu terjadi protes mengenai uang tunai.
Biasanya banyak yang kehabisan di elevated karena itu panjangnya adalah 36 kilo lebih.
Satunya aja, karena Indonesia benar-benar.
Barangkali ada yang gaptek, walaupun secara teknologi kita ada aplikasi.
Oke, ini milenial milenial masih milenial nggak?
Memang bener-bener dapat.

Ya off lah sosmed dulu gitu.
Ya aku ya wis pikiranku sendiri, Mbak, kerja itu terjun.
Untuk menyelesaikan permasalahan ini tidak hanya sekedar janji manis saja di awal.
Kini menggunakan benang tekstil atau benang pabrik.
Pemandangan yang cukup menarik di lokasi ini, Anda akan melihat banyak kuli panggul perempuan.
Tapi ini tuh sempit nggak?
Dia akan mengaktifkan berbagai macam hormon-hormon di tubuh kita.
Artinya kalau bisa membeli harga lebih murah, kenapa harus beli harga yang mahal? Dan itu tanpa hambatan untuk membeli tadi gitu ya.
Dan ancaman Mario yang akan menembak David melalui Brimob.
Metabolisme lemak, dan untuk memanfaatkan energi tubuh selain sumber protein.
Dibiasakan gitu. Kita bukan masuk normal.
Memasuki situs Lamudi Cave serasa berada di labirin.
Untuk humanitarian dan potential.
Tapi semenjak COVID, jadi dari tahun 2020 ke sini tuh belum sama sekali belum mudik gitu dan ya udah kangen banget.
Tiga warna utama pada bangunan masjid yakni merah, kuning, dan hijau memiliki filosofi dan menjadikan daya tarik bagi wisatawan.
Dapat apa ya dengan duit sisa segitu?
Lebih lebih produktif ya. Ketika bugar, masyarakat lebih produktif, kemudian bisa melakukan hal
Nah, kita bisa tes dari situ, apakah G-CERT-nya itu efektif atau tidak, berfungsi atau tidak.
Namun demikian, tentu ada poin-poin yang harus kita pahami secara bersama.
Kendaraan yang suka mendahului atau menyalip.
Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa, supaya mereka bertobat.
sabar ikhlas dan konsisten menjadi pedoman tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun
Maka kesadaran hukum masyarakat.
Karena faktanya Anda memang belum bisa menahan diri seperti mungkin mereka yang sudah dewasa secara finansial.
Untuk full year tahun ini saya pikir pun juga masih dalam kisaran 4%.
Crew, giving very, very clear instructions and enforcing.
Pastikan tidak ada lagi susu coklat yang menggumpal.
Kalau kemudian gizinya baik, mereka lakukan cek rutin.
Itu kata lainnya sebenarnya kalau dalam KBBI ya, Bang Ramzi ya.
Ia memilih metode laser yang juga sudah terdapat di banyak klinik kecantikan.
Bila pengukusan hanya 2 jam, telur akan bertahan 3 hari dalam suhu ruangan.
Dua tim ini yang mungkin nanti akan.
Jadi menurut saya memang ini ada dua tekanan ya.
Karena saya makan tuh suka.
Namun kemudian kami mencoba mengkonfirmasi kepada Badan Kepegawaian Negara dan juga Kemenpan RB.
Laporan ini disusun oleh Sydney Leng untuk SBS News.
Tapi kita harus proteksi gitu terhadap UV dan UVB.
Sekaligus membantu Australia bergerak menuju target net zero yang diperlukan.
Namun hal tersebut hanya berlangsung sekali dan saat ini tidak ada lagi harga tersebut.
Oke, Caimin akan lebih banyak mengkritisi kinerja pemerintahannya Pak Jokowi di bidang ekonomi nggak?
Seminggu pas, iya seminggu, ya kurang lebih pas lah. Seminggu pas. Ya.
Dengan sangat-sangat detail lah soal itu.
Akan cocok. Karena jangan lupa.
Ingin mencoba untuk memanfaatkan potensi yang belum termanfaatkan ini.
Campur bumbu membutuhkan waktu cukup lama, sekitar 20 menit.
Prancis terkenal dengan ragam kulinernya, termasuk berbagai jenis pastry yang sudah melegenda seperti croissant, choux atau sus, dan eclair.
Dengan dosis tunggal atau hanya satu kali penyuntikan.
Anjing-anjing di desa mulai menggonggong tanpa henti.
Jadi kita berharap setiap RT dan RW mempertahankan zona hijaunya.
Sejak masa pemerintahan Sultan Hamengkubuwono ke-9, tradisi ini mengalami perubahan.
Gaji, tunjangan, penempatan lokasi.
Ada khusus atau agen khusus dia bicara.
Aneka ragam makanan ini terbuat dari beras merah.
Nilai sesat itu yang maha kuasa.
Dan selama kita menjalani proses online, apa, virtual segala macamnya itu kan kita sudah berkolaborasi juga dengan orang-orang kayak misalnya Mas Erwin Gutawa.
Menjalankan diet tanpa nasi sebenarnya tidak masalah.
Ya otomatis ya emang beda juga sama kemarin-kemarin ya.
Sambil merawat bayinya, timba air.
Beternak hingga membuat roti, susu, dan yogurt di area kebun dan peralatan milik sendiri.
Iya, kadang karena kayak misalnya ada chat yang urgent masih tetap harus megang HP.
Akhirnya hakim yang mulia adalah wakil Tuhan yang sangat-sangat mulia gitu.
Nah, kalau misalnya itu takut melepuh nggak sih Pak kakinya atau takut terluka gitu Pak?
Bawang putih, bawang merah.
Dan juga berbagai penelitian telah membuktikan bahwa minyak tak jenuh tunggal ini.
Halo, selamat pagi menjelang siang Pak Joko. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin Pak.
Saat itu pelatihnya ialah ibunya sendiri.
Dari sisi pembeli sendiri, mereka menyambut positif harga beras yang sudah mulai turun ini.
Padahal Pak, dengan internet gratis dan coverage-nya bagus, ini bisa mengatasi kesenjangan.
Yang salah itu adalah kalau mereka nyeberang ke RT yang lain, ke RW yang lain yang statusnya hijau.
Kategori milenial dan Gen Z itu 56% dari pemilih yang 204 juta.
Atau gimana? Enggak, karena di tahun terakhir itu
Sebelum menjual lahan, Pemkab Deli Serdang juga telah
Dan ini masuk transformasi berikutnya.
Gitu ya, RUU berkaitan dengan struktur gaji.
Lalu bagaimana proyeksi ke depan terkait pertumbuhan ekonomi Indonesia? Apakah bisa mencatatkan pertumbuhan yang sesuai dengan harapan?
Dari Papua Pegunungan khususnya ya.
Maksudnya dengan banyaknya pemain seperti itu, lu masuk tim baru dengan suasana baru juga gitu.
Tapi kalau misalkan ya kita ini.
Banyak warga Australia akan melihat penurunan harga tagihan energi mereka.
Atau misalnya karena polip. Namun sebagian besar pasien MAH itu merupakan pasien dispepsia fungsional.
Ada sosmed, ada gadget dengan segala macam.
Untuk mengantisipasi jika terjadi peningkatan jumlah kunjungan wisatawan asing.
Soalnya dulu tuh aku nggak demen banget nonton tenis.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Sydney Leng dan Medina Jafari untuk SBS News.
Kemudian 3T dikerjakan oleh pemerintah juga dengan optimal.
Seluruh peserta ritual berkumpul di sebuah pendopo di pinggir kolam.
Pencarian korban hilang akibat erupsi Gunung Semeru dihentikan sementara.
Namun, warga Dupak menyatakan.
Tapi tentu ada batasan waktunya.
Sehari berapa kali nih kok dia dikasih makan? Berapa banyak juga?
Pasti dapatnya minggir makin jauh makin jauh.
Seolah tak ada pilihan, terus bertahan dan berbenah tampilan.
Karena salah dalam melintas, karena pengemudi yang masih baru, ya itu berakibat mesin mati. Tapi itu hanya sesaat, artinya nggak perlu panik, segera hidupin aja mesinnya.
Like home to me, really. All my friends.
Dan sisanya tanjakan lereng Gunung Ijen.
Jadi tentu saja memang selama ini regulasi tidak membuka peluang itu.
Jadi lu bisa aja tiba-tiba mainnya slalom gitu.
Iya, jadi kan gue penasarannya adalah
Diketahui dalam surat keputusan tersebut ada dua poin utama yang disebutkan.
Nah, peran dari rumah sakit swasta dalam hal ini menurut Dokter Daniel ini bagaimana?
Biasanya saya mudik itu setahun sekali atau setahun dua kali.
Naning Yuningsih, 56 tahun, warga Margahayu Selatan, Kabupaten Bandung,
Kalau misalnya memang harus lebih lama bertahan di IBL ya gue bertahan dulu.
Sesuai dengan perkembangan zaman, tuntutan zaman bahwa saat ini masyarakat peningkatan yang ya mengalami gangguan jiwa.
Sayangnya, banyak yang tidak siap.
Suami saya itu 25 tahun. Ya, ke anaknya, anaknya ke cucunya.
Nasib serupa juga dialami Didi.
Wildan Insan Fauzi, Masjid Cipaganti dan Mungsolkanas
Dan mengurangi depresi serta resiko sakit jantung dan sakit kanker.
Dr. Brown mengatakan salah satu kunci evakuasi cepat adalah.
Meski demikian, susu tetap menjadi bagian dari diet harian sebagian masyarakat, terutama orang dewasa.
Ketika tempat itu sudah mulai overcrowded.
Ya mudah-mudahan dengan prestasinya tim menembak Indonesia di Asian Games di Hangzhou ini bisa membuat cabang olahraga menembak semakin maju di Indonesia.
Salah satunya Ahmed El Tantawi yang kini justru memilih tinggal di Biak.
Namun memang informasi yang berikut ini jauh lebih spesifik karena ini kepada kondisi di mana seseorang sudah pernah kena kanker payudara.
Ini mereka lebih mengajak pada semoga pilpres ini sudah selesai.
Dan yang berpegang pada perintah-perintahku.
Nilai-nilai perdamaian kepada anak-anak muda dengan cara yang kreatif.
Jadi terlalu mengada-ngada kalau dikatakan cukup mendesak ya, ada kegentingan antara ya dikait-kaitkan antara perang Ukraina dan Rusia.
Ada Victoria Winata yang merupakan.
Variabel yang kita tidak bisa lepaskan hari ini.
Dari muda ya sekitar umur 30 untuk makan-makan karbo atau itu dihindari.
Keberhasilan platform ini untuk mendanai pembangunan perumahan baru.
Kenapa kita katakan memilih untuk konstitusional tertutup?
Jadi kalau saya gunting, saya potong, saya akan mendapatkan 2 lembar pasmina.
Hasil dari kuliahnya gitu. Ini.
Aku nggak kenal banget sama dia, cuman aku tahu lah.
Besok? Karena kan Timnas Amin mengusung visi perubahan.
Dia terintegrasi dengan KRL.
Bang Ali, bagaimana dengan para WNI yang merayakan atau ikut menyimak Piala Dunia di sana?
Apa ya, aspek politisnya lebih sedikit dibandingin calon-calon yang lain lah.
Kemudian kanal 4 yang harusnya ini adalah.
Namun ini menjadi agenda yang cukup penting untuk dihadiri.
Selain itu, yang paling penting bahwa masyarakat, terutama nelayan-nelayan yang ada di Bagan.
Biaya perjalanan tuk-tuk sedikit lebih murah dibanding remok.
Rio Ozin ini cukup memberikan.
Bahwa kita kekurangan 140 ribu dokter.
Kalau Warriors fit. Karena menurut gue dari sisi head coach.
Nanti dilihat dari situ yang umurnya misalnya memang udah waktu misalnya 70 tahun dan dia punya comorbid.
Anda dapat langsung memulai dengan beberapa tutorial terpandu yang memenuhi semua kemampuan.
Problem yang harus diantisipasi nanti kalau seperti ini.
Kilo di Indonesia, kemungkinan itu hanya sekitar 3 juta, 4 juta lah.
Wanita yang lebih dikenal dengan sapaan Bude Tati ini sudah memulai usaha kue kering sejak tahun 80-an. Untuk mengembangkan
Tetapi dengan sangat menyesal memang karena mereka juara dunia dan banyak pemain bintang.
Bagi masyarakat lain yang ingin mengembangkan usahanya gitu.
Percaya dengan keputusan dari si manajer itu.
Di Cilegon, Banten, tanggal 10 April pasangnya mencapai 1,04 meter.
Saat ini totalnya sudah berapa yang kembali ke sana?
Jadi kita jemput di airport, nanti kita kirim balik lagi.
Ya tentu saja dari Indonesia dan Australia gitu.
Menurut pihak Puskeswan, kebanyakan hewan datang karena keluhan flu dan permintaan untuk steril.
Rita Ramayulis menegaskan gairah seksual tak hanya ditentukan oleh satu atau dua jenis makanan saja.
Apa saja kemungkinan permasalahan yang kemungkinan terjadi?
Walaupun ini terbatas dan juga syarat-syaratnya ini banyak sekali.
Mengikuti lomba membuat buket uang.
Kalau kita bicara manajer berarti akan ada beban perusahaan yang mana yang rugi tadi harus ditanggung ke perusahaan lain.
Ya turun dari transportasi publik bingung saya mau jalan di mana.
Soalnya Anda ngambil jurusan desain. Udah ngambil jurusan DKV, basket juga. Aduh, dua kali lipat pusingnya itu.
Mengingat sebetulnya ibadah umroh pada bulan Ramadan menjadi salah satu hal favorit juga yang dilakukan oleh banyak orang ya.
Mungkin kalau gue lihat sih Lakers tujuannya mungkin lebih ke itu ya, Ceng ya.
Pastinya bahwa inflasi pangan ini merupakan inflasi yang terbesar.
Maka gempa Cianjur adalah merupakan suatu alarm penting.
Kemudian memilih tawaran investasi Tiongkok yang dianggap nilai investasinya lebih murah.
Ikan segar ini nantinya dibekukan di ruang pembekuan.
Waktu gue sempat ada kejuaraan.
Nah, kedua, bagaimana supaya transmisi ini tidak berjalan sesuai dengan pola pola seperti di tahun.
KPU juga bekerja sama dengan instansi tertentu.
Dan kita harus punya approach bagaimana cara menghitungnya.
Safira hidup dengan mengidap penyakit langka berupa kelainan tumbuh kembang tulang kepala dan jari tangan.
Karena kalau kita naik, itu satu minggu kita rugi 5,2 triliun rupiah.
Namun, tentu di tengah angka COVID yang semakin meningkat, Anda disarankan untuk menikmatinya di rumah dengan bungkus bawa pulang atau memesan online.
Sebagai ini apa namanya?
Warna langit mulai terlihat jingga.
Penampilan dan outfit mulai dari ujung kepala hingga ujung kaki juga tak luput dari perhatian.
Beberapa klinik kecantikan menawarkan banyak jenis perawatan.
Jawa Timur akan terkonsolidasi.
Ada gajah yang di depan mata.
Jadi misalnya mengembangkan yang disebut dengan jargas.
Negara itu kan fondasinya salah satunya adalah.
Karena kan dia lebih ringan, dia lebih light, lebih nempel.
Kita kan kira-kira separohnya tim ini yang main di luar ya.
Adalah untuk menghormati namanya.
Nah, setelah rute Jakarta-Bandung sudah beroperasi.
Mencegah stres, dan tentu bisa mempertahankan berat badan.
Menyepakati harga pembelian gabah dan beras jelang masa panen raya padi.
Data terakhir per hari ini itu belum memiliki IKTP.
Yang mana doa itu terus-menerus semakin menguatkan saya.
Dari rekapitulasi hasil penghitungan dan perolehan suara tingkat nasional pemilu legislatif 2024.
Setiap orang itu pasti ada kebutuhan, berapapun penghasilannya.
Terus kemudian pengendali acara keamanan seperti itu.
Tapi kenapa kemudian pemerintah tidak membuka sih Pak harga komponen PCR?
Lu ada pesan kesan gak buat teman-teman semua yang
Tapi ya itu menurut gue sih bukan karena gender.
ini udah lama lah eko gimana rasanya nih gak ketemu sebulan gak ketemu
Sehingga ekspor ke Amerika itu ekspornya langsung dari Biak.
Soal pelatihan evakuasi ular.
Entah Pak Prabowo maupun Ganjar untuk memilih wakilnya.
Namun kini barongsai berkembang.
Hanya yang paling utama adalah memastikan bagaimana pengungkapan.
Terjaga dan tumbuh dari masa ke masa di kedai-kedai kopi.
Dikumpulkan dan dibawa ke sejumlah wilayah.
Because it's been based on the outcomes of the trial period and all of the data.
Tapi Sultan tuh kayak baris tuh kayak selalu di ketiga, kedua gitu.
Untuk melakukan sejumlah amalan pada saat ini agar keinginannya bisa terpenuhi.
Konsekuensinya adalah akan mengurangi porsi daripada belanja-belanja KL lainnya.
Baik, kalau di Beijing sendiri itu.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Yusuf.
Kita jago bikin aturan, tapi kita.
Terakhir ini Pak, ke depannya nanti apakah ada rencana food station untuk menggelar pasar murah nih?
Jadi tekstur dari gepuknya ini benar-benar empuk.
Mereka itu menerapkan peraturan bagi mereka yang akan ke Denmark adalah dengan alasan dua.
Kalaupun terjadi itu teramat kecil.
Dengan demikian, PDB per kapita Indonesia tahun 2023 sebesar 75 juta rupiah per kapita.
CNN Indonesia meminta tanggapan sejumlah masyarakat terkait video viral penggandaan uang tersebut.
Maka perlu berhati-hati dalam menggunakan vaksin AstraZeneca ini.
Dan tadi di tanggal 19 itu.
Kemudian penggunaan kendaraan listrik sudah mulai bertambah kan.
Iska Sampson adalah seorang musisi dan guru string atau biola dan viola.
Dari manusia dan juga hewan yang berbahasa Arab.
Padahal sasaran vaksinasinya untuk pelajar ini 26 juta ya, cukup besar.
Dan kemudian beberapa skenario juga sudah disiapkan.
Bantuan itu, tapi kebanyakan.
Karena memang perawatannya gampang, seperti Mbak Titin bilang tadi, perawatannya gampang, makan juga nggak susah, jarang-jarang sakit, tapi pasarnya itu cukup besar.
Dan memiliki 150 kalori atau setara dengan satu centong nasi.
Siapa itu? Asosiasi profesi, kemudian Kementerian Kesehatan, dinas di daerah, kemudian para aktivis, para pengamat, para pakar.

Dan kemudian mereka membangun banyak sekali kemudian investasi di jalan tol.
Dengan menaiki paralayang.
Plum, but then you can delve into the muncheries and whatever you're feeling. Sementara itu, minuman, baik panas atau
Harapannya yang pertama, Rumah Batik Serasan itu bisa bermanfaat untuk orang banyak.
Siapa yang tidak tergiur dengan jajanan tradisional?
Namun bukan berarti tugas pemerintah selesai.
Pak Toto ini kan terlahir di zaman pandemi, belum genap 2 tahun.
Baik WSKT maupun Wika yang sekarang sedang mengalami problem itu nanti bisa mulai berangsur pulih begitu ya.
Ditambah lagi ya kasus-kasus lainnya termasuk yang lagi.
Seiring waktu, olahraga kenchi di Indonesia melahirkan Persatuan Sepak Kenchi Indonesia.
Dan kami juga berikan kepada penasihat hukum waktu.
Kalau mitosnya nggak pernah dengar.
Nah, karakter-karakter itu tampaknya yang lebih dekat dengan karakter yang tadi disebutkan Pak Luhut itu sendiri.
Lantas apa saja antisipasi yang disiapkan untuk mengurai kepadatan arus balik dan kira-kira kapan puncak arus balik ini akan terjadi?
Selain bisa menghidupkan kegiatan perekonomian di wilayah tersebut,
Tagging masih juvenile ya dan diberikan nama yang khusus untuk ini.
Pihak pemerintah Indonesia bisa melakukan tindakan yang dapat dipertanggungjawabkan.
Padahal tidak sedikit sepatu olahraga produksi dalam negeri yang kualitasnya tak kalah dengan sepatu merek impor.
Dalam obat yang beredar dalam produk jadi bisa dimungkinkan berasal dari bahan baku dan bukan dari pelarut.
Lalu apa yang bisa dilakukan sudah barang tentu.
Menggunakan konflik of interest untuk memenangkan pasangan calon tertentu.
Ruang kargo yang panas dan tidak jarang berguncang sepanjang perjalanan membuat.
Oleh General Assembly dengan suara yes.
Manifestasi energi masa lalu masih begitu kental dan seakan mengajak para
Nah, ini menciptakan lapangan kerja sama berimpact kepada sektor jasanya karena mereka pasti butuh rumah produksi kan.
Dia memiliki akses nih terhadap fasilitas-fasilitas pinjaman.
Baru nggak dikasih benar-benar suka gitu. Karena dulu nggak se-hype sekarang kali ya. Sekarang mah lebih gampang kayak di YouTube ada, di IG ada ya kan, kelihatan semua. Iya. Hmm, hmm,
Ini adalah roti Mariam yang terkenal banget di daerah Ampel ini ya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Jadi paling susah tuh ngikutin irama dan ritmenya.
Nah, ini yang kemudian lebih banyak yang tadi saya bilang retorika yang terlalu ini tuh kurang menarik, Mas, bagi netizen gitu.
Gitu dari segi tatanan kehidupan di lokasi yang baru.
Oh, yang di ini ya, di bucket list ya?
Ya, lalu coba pelihara kelinci satu pasang itu.
Kan BDD yang ini bucket list.
Karena selain memakan waktu persiapan,
Warga Palestina yang ada di West Bank.
Dan kemudian terhadap mereka yang datang.
Aman, Pak. Ngumpet sama bapaknya dulu. Gimana?
Pertama tentu semua infrastruktur yang dipersiapkan dalam penyelenggaraan haji.
Dia mikir gini, mungkin ya target diem aja susah, gimana target gerak gitu dong.
Virus masih terus ada di negara ini.
Tahun. Aku bisa bisa tereksi lah, tenang.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi saya selalu membagi pengeluaran itu menjadi tiga macam kategori.
Variasi bentuk atau pola roster dapat memberi hunian pasokan udara, cahaya matahari, angin, hingga konsep arsitektur sesuai kebutuhan penghuni.
Bagaimana cerita di balik terjadinya GOR ini?
Ini dengan mudahnya hanya dengan menggunakan handphone bisa langsung memesan makanan dengan cepatnya di saat sahur.
Yang berbeda dari bubur lain.
Loh, saudara kan yang melakukan perbuatan itu. Iya.
Sehingga dia hanya baru bisa menyediakan 10% saja.
Jadi total kurang lebih sekitar 6 juta rupiah. Itu cara perhitungannya.
Meskipun juga ada beberapa kendala yang harus diselesaikan dan disempurnakan untuk masa depan.
Yang berobat. Di atas itu mereka mesti top up.
Berolahraga di luar ruangan saat hujan membuat kita tidak merasa berkeringat.
Tapi suatu hari, Jaslyn memutar tombol radio FM kecilnya.
Hari nanti diperkirakan itu adalah 2,66 juta atau naik 3,7%.
Dia bisa menjelaskan dengan segalanya.
Katanya memang jet tempur Rafale ini yang terbaik begitu ya teknologinya dari Perancis.
Pemerintah menghitung penurunan daratan atau land subsidence.
Rendah kalori karena semuanya itu utamanya itu bahan baku utamanya itu buah-buahan asli.
Ketika dunia ini terbuka dan terkoneksi, kita bisa tahu segalanya.
Been successive funds as well on the seed stage. So we are in.
Rapat dengar pendapat itu digelar untuk membicarakan rencana.
Supporter Persis Solo itu ribut antar sesama.
Metode diet bermacam-macam, mulai dari menghitung kalori dan membatasi asupan makanan.
Dia sangat menderita ketika kita tidak membiarkan untuk meninggalkan dosa-dosa kita.
Salah satunya adalah sewa rumah KPR atau membeli rumah dengan cara kredit.
Makanan laut, daging, buah, dan sayur juga harus terpenuhi.
Tapi kalau dari keluarga sendiri tuh emang.
Maka memang kita harus berpikir secara lebih serius tentang.
Dan program kerja calon presiden.
Pakane kula jak mriki. Jak mriki rembagan.
Pada penelitian itu diperlihatkan.
Terutama negara-negara yang langsung berbatasan.
Katanya. Akhirnya ada yang tenangin lah dia.
Yang kedua, konten kreator bukan lembaga penyiaran.
Udah lebih dari 4 hari setelah ditelurkan, jadi sudah tidak bisa lagi diasinkan, nanti hasilnya nggak maksimal.
Begitu juga dengan dua korban yang tadi sempat saya ceritakan.
Banyak warga Bali kehilangan pekerjaan.
Tempat, flow, sistem, dan pengaturan.
Migrasi konsumen yang biasa menggunakan 12 kilo.
Di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat ini.
Terus pas banget, pas awal-awal yang Oktober 2017 itu.
Tahapan berikutnya langsung dikelupas atau bagaimana, Bu?
Hunt is certainly something that lots of Australian children enjoy.
Dari situ aja kan kelihatan kalau dia nggak seserius itu gitu.
Kan repot kan. Padahal yang dibutuhkan.
Sejak Rabu pagi, kantor Pos Cianjur, Jawa Barat telah dipadati oleh ribuan pelamar kerja.
Sudah terjadi nggak bipartitnya?
Karena alat yang digunakan tersebut tentu mengandung.
People wouldn't take cash. So I
Cuman, emang kan mungkin karena panjang.
Bagaimana dengan melestarikan kita justru bisa mendapatkan income.
Farah mulai memelihara kucing sejak 2020 lalu.
Bahkan menyembuhkan saat keracunan makanan.
Pelatihan ini dibuka setiap
Ini nanti bisa dikonfirmasi dengan Prof. Andreas juga.
Gung Weda kemudian menggagas gerakan Petani Muda Keren di tahun 2014. Ia membuat wadah untuk para
Untuk menelusuri terus mana aliran dana yang dilakukan oleh.
Yang pernah berkeliaran di semenanjung Arab Al-Sarar di bagian timur Arab Saudi.
Jadi kalau mesin dingin kan enak, AC-nya harus mati.
Lo nggak harus melulu kerja di pabrik gitu.
Ramainya makam Ki Gede Sala selama musim kampanye adalah hal yang biasa.
Baik, Mbak Prita, sangat memberikan pencerahan ya.
Dari 941 kasus hingga lebih dari 42 ribu kasus.
Alhamdulillah sangu ke Amerika.
Awalnya ikan beong diambil dari Sungai Progo.
Termasuk tentu juga karenanya ada yang kaitannya dengan masalah yang diberikan kewenangan.
Nah ini BPN kemudian mengasih izin untuk tambang, nggak nanya ke kami.
Kalau begitu kan tinggal kita dorong Bung Pipa untuk segera tanda tangan hak angket legislatif gitu loh.
Dan 3 kilo itu hanya untuk masyarakat yang berhak.
Kadang ada yang turunannya tinggi juga nggak tinggi.
Oh, kalau yang di luar Bandung selain si Coach Koko itu datangnya pada kapan tuh?
Mereka akan kita support untuk mendatangkan dokter dan tenaga medis lainnya di sana.
Terlalu fokus, dan jarang berkedip.
Museum ini mencatat manusia pertama kali menulis.
Karena lagi-lagi penanganannya harus.
Setelah itu, masukkan merek dan model TV, dan jika sudah masuk dalam daftar TV yang bisa menerima siaran digital, maka merek dan model TV Anda akan tersedia di pilihan-pilihan tersebut.
Malam ini kita kembali berjumpa minggu depan.
Kabupaten Kampar. Jadi di Kazakhstan itu berangkat bersama teman sih.
Seperti Amelia, wanita profesional ini lebih percaya pada teknologi.
Maksud saya adalah makan gratis diprioritaskan.
Seniman yang tampil bersama Ruli dan botnya kali ini.
Kita ada teripang juga, mungkin jarang di tempat lain teripang.
Bisa dijamin lah paling tidak berenang dengan hiu paus.
Ini gue kalau ngeliat Instagram Yesaya dia sering muncul di instastory nya nih kayaknya sekarang.
Pembuat harus berkutat dengan detail jajanan yang ringkih.
Do that. Like, that's something that's special, you know, it's something that you can work towards. Yeah. You know,
Yang pertama sudah barang tentu tadi krisis pangan.
Kalau dulu masyarakat internasional juga mengakui bahwa peran posyandu itu sangat penting.
Kemudian juga bisa menggunakan moda transportasi KRL dan turun di stasiun Cawang.
Jadi kita bisa saling mengerti satu sama lain.
silahkan bapak anies baswedan untuk langsung menjawab pertanyaan dari bapak prabowo subianto
5,6%. Ya, mungkin ini gara-gara kita belajar dari COVID ya, bahwa kesehatan itu sangat penting ya.
Yang harus bertanggung jawab karena banyak juga.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Ya, mudah-mudahan segera bisa diharmonisasi selesai.
Atau poster-poster bakal calon anggota legislatif.
Benarkah demikian? Yuk kita bahas satu persatu.
Bisa burn out begitu, Dok? Yes.
Tapi makan gratis untuk anak-anak Indonesia dan ibu-ibu hamil.
Namun di Jawa Timur, gula semut juga dibuat dari nira tebu.
Makanya ada dua angle lu mau bahas streetball.
Nah, bedanya kan kalau hiu kan disebut ikan.

Di sisi lain, kekurangan asupan gula juga dapat berdampak buruk bagi tubuh dan menyebabkan penyakit.
Servisnya di sini. Mas, permisi, boleh lihat nih. Ornamen batik Banyuwangi, Gajah Oling. Makanannya pun Banyuwangi.
Dan juga agama serta kepercayaan lainnya yang ada di sana.
Dengan puluhan anak usia dini dan remaja.
Nah, tapi sejauh ini masih belum ada konsensus.
Kebutuhanku sebagai individu itu seperti ini.
Hal inilah yang membuat orang ketagihan untuk mengkonsumsi gula terus-menerus.
Kemudian ketika libur Lebaran naik lagi.
Jenis motor ini dan beberapa yang di belakang itu adalah.
Suka cerita, udah kayak ayah kedua lah Koko Carel, bener-bener ini cerita hidup.
Bukan dengan harga HET yang baru, karena memang ingin menghabiskan stok yang telah mereka miliki.
Dan akibatnya adalah kerusakan lingkungan.
Tentu saja gaya hidup kita sebagai senior citizen kan berbeda ya.
Sejak 2016, Gung Weda juga mendorong agar pemerintah Kabupaten Buleleng mau membangun sekolah kejuruan yang khusus mendidik anak-anak tentang ilmu pertanian.
Kita udah infoin ini kena hujan, takutnya nggak kuat atau apa.
Ada 8 bidan Kanekes juga yang bertugas di situ.
Makannya itu nggak dikunyah, tapi langsung ditelan.
Terus surat-surat berharga yang jatuh.
Set, masuk lagi.
Sejauh ini sih aman-aman aja ya terkait penggunaan kipas angin kalau dari diri aku.
Karena ini kan sebuah proses pembuktian ya.
Sempet ada ini gak sih tawaran dari universitas university di Indonesia gitu buat lo?
Nah, kemudian yang kedua ini kan memangkas usaha dari para pengecer tadi gitu.
Jangan bicara dulu tentang bagaimana kita welas asih pada alam semesta keseluruhan gitu ya.
Olympic Center-nya dihapus gitu. Nggak ada lagi.
Kekayaan alam kita digunakan sebesar-besarnya.
Hanya Pak, yang saya sayangkan adalah berkaitan dengan pembelian mobil itu.
Di satu tempat pembuangan sampah, seperti biasa kerjaannya adalah memulung, memungut sampah.
Kemenpora pun mengakui target partisipasi yang dicanangkan.
Ada makanan, minuman dan sebagainya bisa untuk membantu mereka-mereka yang memang.
Namun ada resiko besar dibalik besarnya rupiah yang didapat.
Jadi emang waktu persiapan tuh jor-joran.
Pada pelayanan kesehatan pun juga akhirnya.
Tadi kan kita juga sudah lihat ya liputannya Lia gitu kan.
Tetapi buat timnas Indonesia sendiri targetnya nggak boleh kalah.
Australia Post juga bersaing dengan perusahaan besar lainnya dalam bisnis pengiriman paket global.
Dan bila memang diharuskan untuk belajar ke luar negeri, maka go ahead.
Kini harus berubah demi mengikuti permintaan.
Sedikit pedas. Itulah membuat ciri khas tahu kuah heci ini. Untuk seporsi tahu kuah heci dijual seharga
Dengan modul gabungan yang mengutamakan problem solving atau hadapi masalah.
Dari situ kayak ya.
Dan saya juga ikut mendukung.
Walaupun visual lebih eksplisit, tapi sebenarnya musik juga membawa peranan yang gak kalah pentingnya bagi sebuah film.
Akankah engkau bersedia tanggalkan semua dosa?
Nah, ini adalah dorokdok yang telah melewati penggorengan awal selama 7 jam.
Tapi kalau sudah masuk jam istirahat,
Tapi memang kalau gue ngeliat sih Jatim.
Selaras dengan harga yang tidak mahal.
Kita berenang bersama 8 ekor hiu paus.
Masyarakat pengguna tabung gas 3 kg mengaku keberatan.
Praktis ya? Iya, ya kira-kira.
Karena tanggung jawab industri adalah melakukan quality control.
Pasti ada yang dirahasiakan, tentu paham.
Untuk menurunkannya ke dalam mesin penggilingan.
Dan bahkan saking ketatnya, itu untuk di apartemen saya sendiri itu dipasang magnet.
Konsekuensi kedua tentu saja adalah menambah defisit.
Habis itu kan kebetulan dipanggil juga buat seleksi yang.
Olahraga tradisional asal Tiongkok ini.
Makanya ada ini semburan-semburan.
Tapi ada daerah even mereka di level.
Dalam artian untuk kebutuhan kedelai.
Dan prosesi mereka ini sudah dimulai dari kantor masing-masing partainya ya.
Atau emang dia main cuma berapa game kemarin?
Mestinya pernyataan Bung Tipe itu diingatkan kepada presiden.
Atas berbagai pernyataan yang menyatakan ada begitu banyak pelanggaran terjadi.
Orang-orang yang ada mungkin di kantor atau di lingkungan tetangga.
Sehingga memang masyarakat di sini sudah tahu begitu ya.
Berbeda dengan aplikasi yang saya gunakan, Tami memilih memakai aplikasi 7 Minutes Workout.
Di mana pelaku ini menggunakan manipulasi psikologis dan emosional untuk mendapatkan kontrol dari korbannya.
Hingga diformalkan menjadi pondok pesantren mulai tahun 1995.
Mengaku tertarik mengikuti program magang.
Karakter ini muncul dari buah pemikiran seorang komikus dan penulis skenario bernama Haria Suraminata.
Lebih kepada hasil foto aja paling sih.
Kalau totalnya saya mungkin tidak punya jumlahnya.
Buat contoh lah junior-junior. Iya, karena kan udah ini bebannya udah makin tinggi nih karena Iya.
Reuniannya ini ya di tim CLS malah ya.
Lebih dari sekedar Minggu Paskah yang dirayakan oleh umat Kristiani.
Jadi gue sama tim kita anggap keluarga gitu loh.
Ada yang memang situasi perusahaan.
Kalau ada tawaran ya kita pertimbangkan.
Langsung saja saya akan menyapa Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiolog Indonesia, Ibu Masdalina Pane. Selamat malam, Ibu Masdalina.
Yang akan berlangsung dari tanggal 29 Januari sampai dengan tanggal
Bahkan anak-anak mulai dari usia 4 tahun juga sudah bisa mulai diperkenalkan dengan olahraga OCR.
Mudah-mudahan paling lambat 2 minggu sudah normal, telur ayam udah.
Kalau misalnya turnamen gede Grand Slam gitu mungkin.
Yang digunakan untuk memasak selain dengan kayu bakar.
Sejumlah peserta mengaku antusias.
Dan Teknologi Informasi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mencatat.
Akibat adanya bencana yang ada di Indonesia.
Ternyata makan dengan sekali telan ala Afrika cukup sulit loh.
Baik. Ya. Baik.
Cuman dari berbagai macam investasi yang udah dijelasin sama Bang Rijal tadi, itu menjadi pilihan kalian ya mau.
Sekarang di bulan April, jadi bergeser.
Pengamanan dari tim anti bandit akan dimulai sejak 4 April hingga 16 April.
Tergantung dengan kondisi kesehatan masing-masing.
Orang orang politik juga. Nah, ini jangan sampai.
Tentunya dalam bahasa Indonesia ini adalah nutrisi.
Sebenarnya hak pejalan kaki di trotoar telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Nah, dari situ, itu bulan April.
Sukses nggak di professional tennis kan.
Bahkan terobsesi dengan apa pun.
Obat radang, obat karena dinyatakan radang dan mau tumbuh gigi.
Tetrahidrokanabinol itu nama zat kimia yang ada di sana.
Those issues by.
Kecap, yogurt rasa buah, madu olahan, susu kental manis, beragam selai buah, hingga granola yang disebut sebagai kudapan untuk menurunkan berat badan.
Jadi kayak di episode 8 ini tuh kayak campur aduk lah gue.
Di Australia dan keliling juga di Indonesia.
Texas ini kan didominasi sama hidangan seperti barbecue gitu ya.
Padahal kadang dikendarai dengan kecepatan tinggi.
Soalnya kemarin gue denger Musuhnya terlalu baik, Sen.
Itu butuh usaha yang luar biasa sih.
Untuk mendapatkan kerupuk mie kuning yang renyah,
Terjadinya ada kerusakan di perkembangan area kepala.
Terima kasih Pak Eko Hartono, Konsulat Jenderal RI di Jeddah.
Nah, sebanyak apa sih home industry di dalam? Kita coba cari tahu ya.
Basket keluarga nggak ada, malah koko gue pemusik, bokap gue pemusik juga.
Tapi di sisi lain kalau punya rumah ada biaya tambahan.
Yang PBPB aja pemain Indonesia banyak yang ke sana. Iya.
Apa yang harus dilakukan ke depannya, terutama untuk anak anak ini?
Dan juga ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani. Selamat malam Bapak-Bapak, Assalamualaikum, salam sehat selalu.
Karena kita tahu kan Prastawa untuk atlet bola basket dia terlalu pendek gitu.
Sebagai kejuaraan balap MTB kelas internasional yang pertama kali diadakan di Indonesia,
Biasanya alokasinya 50% untuk biaya hidup.
Lokasi ini menjadi salah satu spot foto favorit bagi wisatawan yang berwisata di bumi Merapi.
Kadang kalau pelurunya penyok ke mana-mana. Hah?
Bantuan untuk rumah tangga sudah sangat dinantikan, dan para ahli mengatakan pemerintah dapat berbuat lebih banyak untuk menurunkan biaya energi selama masa transisi menuju energi yang lebih ramah lingkungan.
Dengan ditetapkannya di akhir bulan Januari.
Kalau kegiatan saya sendiri, saya kebetulan kerja dari rumah.
Karena ini penayangannya kan bersamaan dengan penayangan di Yogyakarta itu.
Woi, Om Ijam nih kalau denger dianggap nggak berjasa.
Tiba-tiba itu rilis energi itu tersebar ke permukaan.
Jadi menurut saya ya masih tergolong wajar lah menurut saya.
Sejatinya tipe ini biasanya dimainkan hanya sekedar bersenang-senang atau sebagai sarana pelepas penat.
Cuman setelah dari itu kayak ngerasa, ah, ngapain sih mikirin hal-hal yang kayak gitu.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, dan pimpinan Partai Aceh Muzakir Manaf.
Suka sekali wayang dari balita.
Realisasi ini lebih rendah dibandingkan pertumbuhan ekonomi 2022 yang mencapai 5,31%.
Dan salah satu masalah utama adalah banyak yang disebabkan oleh pola hidup yang tidak sehat.
This particular policy position, which.
Disebut bir karena air rebusan rempahnya dikocok dengan batu es pakai tabung sampai berbuih.
Ini membuat jutaan warga Ukraina harus menghadapi cuaca dingin ekstrim di tengah kurangnya pasokan listrik.
Cuman persoalannya kan banyak yang mau berangkat itu milihnya malam hari.
Jadi 2012 itu masuk UPH. Oh iya, 2012, 2012, 2008, 2012.
Turun, yang penting prokesnya aja diketatin gitu aja.
Satu kursi itu kita menghabiskan biaya sekitar
Orang melihatnya pilpres itu penting, legislatif belum.
Tim pengawas atau surveillance dari Puskesmas Jetis, Ratna Dewi merasakan betul penurunan kasus DBD.
Oh, dia kan mamanya kan kerja di CLS kan.
Harus paham dulu bahwa keraton bukan tempat untuk mencari finansial.
Banyak kok. Jangan salah, sekarang banyak. Setiap daerah itu sekarang punya atlet, Om. Menembak.
Utamanya adalah kehadiran dari materi genetiknya ya.
Yohanes 3 ayat 4 memberikan jawaban.
Halo, assalamualaikum Ibu, selamat pagi waktu Indonesia.
Angka tersebut lebih kecil dibandingkan saat perang Rusia-Ukraina memanas pada semester 1 2022.
Kayak senior seniornya juga kan cuman ada Karian ya kan.
Insya Allah ini juga menunjukkan bahwa kami dari tiga partai politik.
Atau sebelum kita melakukan kegiatan sehari-hari.
Namun untuk lift ini memang khusus untuk disabilitas, kemudian juga untuk ibu hamil dan juga lansia seperti itu.
Yang pertama, Ravio Patra pada April 2020 yang lalu, seorang peneliti independen kebijakan publik.
Pengguna usernya sendiri dari online dating itu sendiri 60%-nya mereka satisfied dengan online dating itu sendiri gitu ya.
There's never been more cash out there in the economy.
Dan gue tuh kayak pengen give back juga ke basket gitu.
Seperti ikut serta dalam kegiatan yang diselenggarakan oleh Sanggar Lukis dan Dunia Gambar.
Banget, mau dimakan sarapan oke, jadi camilan juga oke banget. Langsung aja di Morning Tips.
Untuk segera SMS atau telepon ke nomor AWR di
Laurencia Gata, Fajar Ahmad, Jakarta.
Kok bisa ngalahin TNI Polri yang sehari-hari megang senjata?
Dan kalau bisa ya ada pelindung ya.
Serta para pelanggan yang datang dari luar kota.
Sementara seporsi omelet udang seharga Rp35.000.
Kemudian rumah kita kasih dengan tipe 45.
Di antaranya dengan kekayaan mineral bumi, air bersih,
Terhadap program yang dijalankan untuk melayani jamaah haji Indonesia di tahun 2022.
Memperhatikan waktu istirahat selama berkendara sangat disarankan.
Kemudian tadi buka puasa bersama, ada menu Indonesia nggak sih, Mas? Ada, dan itu memang.
The first summer I was at the school the whole summer for 2 months.
Ayo dua-duanya juga kita masukkan gitu loh.
Terus ya anak-anak kenapa kok tamat SMP maunya SMK jurusannya pariwisata.
Saya terus bersuara, berkomunikasi dengan Menlu-nya.
Nah, pengertian transisi sendiri ini perlu menjadikan ada kesamaan.
Karena buat gue tuh siapa pun bisa jadi greatest player of all time.
Kak, tapi ini sebelum kita masuk ke statement kedua kali ya.
Untuk menjaga tradisi dan adat Samin, sedulur Sikep selalu melakukan pertemuan atau jagong.
Ini merupakan satu olahraga yang positif ya.
Parah, itu tuh menurut gue ya. Ya.
Gegap, mungkin nggak mau juga kelihatan ya menghasilkan produksi atau regulasi.
Partai berlogo banteng ini.
Cita rasa yang paling kerasa itu adalah sambelnya.
Volunteer marshal F1 cowok juga pasti banyak rebutan yang pengen gitu kan.
Bahwa Paskibraka tidak berhenti pada upacara pengibaran bendera atau penurunan bendera.
Kalau dibandingkan dengan makan gratis.
Saat ini di Asia kalau di perkotaan itu bisa
Seharusnya pemeriksaan itu tidak hanya memeriksa terlapor saja.
Atau Anda juga bisa nih menggunakan cara saya.
Begitu ya. Nah, ini yang saya kira agak relatif berat.
Itu yang membuat ada rasa smoke.
Dr Johnston mengatakan banyak hal yang dapat menimbulkan polusi suara.
Udah, gue aja yang take over semua.
Timnas akhirnya yang bisa kasih evaluasi.
Karena kalau petani kecil, sedulur-sedulur tani kami.
Hingga 2022 puncaknya mencapai posisi kedua sebesar 5,2 miliar dolar.
Karena jumlah tenaga kerja yang terbatas.
Salah satu jenis pasir yang biasa digunakan oleh warga adalah jenis pasir laut.
Terdampak juga sih semua ya.
Atur dating atau pacaran.

Itu lebih disebabkan karena memang punya genetik untuk punya penyakit seperti itu. Riwayat.
Tapi untuk membuat ini menjadi suatu ekowisata yang betul-betul eco friendly, tapi juga memiliki istilahnya kenyamanan, akses untuk para pengunjung maupun turis.
Iya, cuman kan perusahaan susah.
Dan sangat hati-hati juga nyarankan pada presiden.
Mereka akan membersihkan lokasi agar para korban bisa dievakuasi dengan helikopter.
Kemudian juga cicilan berapa lama nih Mbak KPR yang ideal?
Nah, kalau kita bisa mempertahankan cara main waktu lawan Libya, apalagi bisa mengembangkannya.
Dan ditetapkan melalui dialog di tingkat perusahaan masing-masing.
Saudara-saudara harus tahu, ya sekarang Mas AHY baru tahu, Pak SBY ya, Mas AHY tahu menjadi pimpinan partai politik di Indonesia sungguh sangat berat.
Jadi larangan mudik itu pertama adalah.
Tapi ini belum mencukupi, angkutan pedesaan kita sudah habis.
Yang harus diperhatikan saat berdiet adalah keseimbangan asupan nutrisi yang dibutuhkan tubuh.
Keringetan. Untuk duduk, abdi dalem juga harus mengikuti aturan yang ada.
Sudah dilihat nih kemungkinan-kemungkinan efek samping yang bisa terjadi.
Jadi ini yang harus kita harapkan dan kita latih dari sekarang.
Saya kejatuhan uang tinggal 950.000 di tabungan asli, original, Fitri, murni.
Paling aku minum air putih yang banyak, terus pakai eye cream.
Terus ada kan ya bakso-bakso yang rasanya itu lebih banyak tepungnya daripada dagingnya.
Supply of medicines for the price.
Jadi kita banyak memang kerja sama-sama dengan di sini.
Dan mereka terinformasi yang mungkin akan mempengaruhi preferensi politik mereka gitu.
Awalnya tuh si Daryl kan dia ikut NBA Top Loader kan.
Jadi kita harus adjust atau gimana gitu.
Tubuh kita ini terdiri dari hampir 80% lebih cairan ya.
Maka penting untuk mempertimbangkan segi lokasi.
Supaya betul-betul nanti Desember itu kita sudah sesuai dengan target menyelesaikan vaksinasi.
Sehingga bisa menjadi referensi hukum legal, referensi legal bagi Badan POM melakukan pengawasan. Ya.
Selain itu kita juga melakukan uji tanaman mengkudu sebagai antihipertensi.
Jadi ketika saya tiba bulan Desember 2020 masih lockdown.
Yang dikeluarkan pada peringatan 17 Agustus tahun lalu itu.
Apalagi kalau aku sama Arab juga demen, istilahnya apa ya?
Jadi kalau misalnya itu ada semacam katakanlah upaya yang terlihat seakan akan lebih banyak.
Damaikah di hatiku, bersediakah jumpa Tuhanku.

Sama kayak Indonesian Warriors juga.
Karena lucu kayak di luar negeri gitu. Terus spot fotonya juga bagus-bagus.
Daun kemudian dipisahkan dengan seratnya menggunakan mesin.
Biar mengurangi cedera kaki gitu.
Betul. Itu juga Tapi kalau intern-intern gitu boleh?
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Namun di lain pihak, para warga pribumi menyambut baik perubahan tersebut.
Kayaknya udah masa 2 minggu lebih 3 minggu deh kayaknya ya. 3
Kok tapi akhirnya waktu di sm kan 2 tahun, akhirnya waktu itu kan kita sempat baca postingan Koko juga di Instagram.
Selain itu juga akan dibangun jembatan gantung dengan anggaran sebesar 12 hingga 14 miliar.
Jadi pengalaman wisata hiu paus di sini tuh berbeda banget.
Sembari menunggu waktu berbuka, saya memilih sewa sepeda di area publik yang disediakan oleh Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Nah, sehingga kita prediksikan sebetulnya dengan asumsi memang tidak ada lonjakan COVID yang signifikan pada tahun depan.
Untuk lalu kemudian ia datang ke meja resepsionis.
Dan kesehatan secara keseluruhan.
Adapun makan malam yang disarankan adalah menu makan yang seimbang, seperti makanan yang mengandung karbohidrat,
Kalau kita lihat selama ini kenapa sih KAI dan KCI itu membeli KRL itu impor bekas kan gitu.
Karena memang paparan matahari di sana yang memang tidak kuat untuk orang-orang sel khas.
Penting nih buat yang gampang baper alias bawa perasaan.
Pernah ngalamin. Sama psikolog juga waktu itu ya? Ada sesi sama psikolog juga? Kenapa? Sesi sama psikolog.
Anggarannya juga cukup fantastis.
Kawasan wisata Taman Mini, pengunjung wajib membayar Rp25.000 per orang. Taman Mini.
Karena kan masa jabatan Prof Mahfud sebenarnya masih sampai berakhirnya masa jabatan Presiden Jokowi.
Harus menyelesaikan vaksinasi ini semaksimum mungkin sampai dengan Desember 2021.
Government campaign to help consumers get
Menjadi perisai kita dalam menghadapi aksi pencurian motor yang menyeramkan dan bisa mengancam nyawa. Oke, yang
Namun menurutnya perlu ada lebih banyak investasi dalam sistem dukungan.
Apalagi dengan adanya sekarang teknologi teknologi baru.
Kupat tahu populer sebagai sajian yang biasanya dikonsumsi saat sarapan.
Ikan TV 14 inci.
Lagu yang dipilihkan, Barang Siapa Dengar, Serukanlah.
Itu ya kita paling latihan kayak mukul, 2 hari terus, latihan main point, cari pasangan lain yang mau main point, udah gitu aja.
Ya sebenarnya enak aja sih ya, ini keretanya luas, terus anginnya sepoi-sepoi, berasa, terus buat nikmatin perjalanan yang deket-deket cocok lah.
Dan dikatakan yang harus diperbaiki.
Yang pertama terhadap kasus itu sendiri, kasus pembunuhan.
Di perjalanan itu saya beberapa kali komunikasi.
Mantep banget pakai sambel ya kan, kasih nasi dikit.
Oleh sebab itu makanya sekali lagi kembali lagi peran COVID ini masih menjadi isu sentralnya.
Sekali produksi, Iqbal bisa menghasilkan 50 tali jam tangan yang dijualnya secara online.
Dan Luka Garza kita lihat nantilah.
Tapi secara keseluruhan sudah lengkap ya dengan USG ya.
Jadi dia mulai kehilangan kesadaran akan haknya sendiri.
Khususnya ini sebentar ini sudah mulai nih untuk jemaah haji di Saudi Arabia.
Mau nungguin FIBA yang di luar negeri, waduh.
Salah satunya di warung yang ada di tengah kota Gresik ini.
Agar tidak menghambat aliran kali,
Kita kan mewacanakan agar jemaah haji yang lansia ini mungkin diberikan pengurangan waktu gitu.
Banyak sekali film remaja, tapi kebanyakan memang cerita-cerita tentang remaja di kota-kota besar gitu.
Dalam piramida makanan Kementerian Kesehatan,
Petugas tidak sekedar memperhatikan keselamatan pelapor,
Begitupun mereka yang masih berani macam-macam untuk menggunakan alat tes swab bekas ini.
Tapi kalau offline concert ngitung bisnisnya lebih gampang.
Yang terpenting kita memiliki visi dan idealisme yang jelas.
Namun semuanya berubah 3 bulan terakhir.
Juta. Umuran sekitar 3 bulanan. 3 bulanan 1 juta. Wow. Jadi memang potensi kalau memang kita tertarik nih ya buat beternak sugar glider gitu.
Habis kontak langsung, bahkan bukan kontak langsung, mungkin pernah datang ke restoran yang sama dengan yang positif.
Iya, Irak ini 18 pemain itu main di luar negeri ya, sebagian besar di Eropa gitu ya.
Yang saya sebutkan inisial tadi itu semua.
Jadi kita percaya bahwa konservasi itu harus dilakukan bersama semua mitra ya.
Serta di tengah kondisi ekonomi global yang penuh ketidakpastian.
Kepada mahasiswa ITB yang tidak sanggup membayar kontan tagihan.
Baik, Pak Abdullah Mansyuri, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Mendapatkan kiswah pada tahun 2013 ketika membangun masjid yang lama dulu di sebelah timur sana.
Percaya deh, percaya. Nggak segampang yang kelihatannya.
Seputaran bolak-balik itu.
Selain membantu pembakaran kalori dalam tubuh yang berlebih.
Jadi yang penting sebetulnya adalah menghadapi Jepang.
Makanya kita temukan juga ada beberapa data-data yang dipublikasikan ulang.
Ada untung fantastis dari seorang produsen roti anget.
Gue ikut Kejurda tuh gue menangnya kelas Rising Star.
Tadi kita lihat Presiden Jokowi sudah bekerja sama tentang teknologi baterai.
Komitmen sebenarnya simpel aja.
Bandang, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti.
Said Iqbal juga mempertanyakan keabsahan formulir C1 yang tidak berhologram.
guna mengirimkan lamaran pekerjaan ke salah satu pabrik sepatu. Rata-rata pelamar kerja
Apalagi sama Yuda sama Firdan mah kan sering main bareng.
Kalau saya pribadi mungkin salah satunya ketika memilih rumah.
Portalnya itu menunjukkan per hari ini 26 Agustus pukul 18.00 itu baru pesan ya.
Jadi kan INM seperti pada lalu-lalu itu diadakan di bulan Juni.
Tapi memang disepakati di internal kita itu.
Jadi pada saat ibadah salat tarawih, Idul Fitri,
Nanti kalau kita butuh Bapak kita jadikan sebagai saksi. Loh.
Itu strategi-strategi yang kita lakukan. Ya.
Baik, Mas Vicky, kami ingin menggali lagi lebih dalam terkait dengan peraturan ini.
Presiden Joko Widodo didampingi para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Kepala Otorita IKN Bambang Susantono dan Panglima TNI Agus Subiyanto.
Ini sebagai tempat aktualisasi kemusliman di Masjid Pathok Negoro Plosokuning.
Yang akhirnya ada alasan sang suami tidak bisa datang ke pemeriksaan.
Kemudian tambahan 136 unit mobile reader yang di lapangan.
Maggie. Baik Rio, berdasarkan informasi yang Anda dapatkan di lapangan setelah makan siang dengan Presiden,
Untuk kemudian melakukan investigasi bersama di dalam kantor MUI.
Karena adanya pasal pelarangan narkotika untuk pelayanan medis tersebut.
Hanya karena memang prioritas dari sebelumnya ini tidak menyangkut masalah KJSU tadi, kanker jantung, stroke, dan urogenital.
Dan harapan kami ini saya kira mewakili harapan mayoritas negara.
Dalam sehari, tempat ini bisa mencetak hingga 500 cobek tanah liat yang dikirim ke berbagai daerah.
Telah ditunjuk pemerintah kota untuk memproduksi pernak-pernik Piala Dunia U17.
Jadi pada saat kita menjadi co-sponsor.
Kemenko Perekonomian menggelar seminar nasional pembangunan Giant Seawall.
Nah, cuman persoalannya kan itu konsepnya gagasan ya.
Mereka memanfaatkan ajang ini untuk memperkenalkan adanya motor listrik.
Waktu dipanggil 57 nama itu?
Kemudian dibawa ke lapangan dengan melakukan pengerusakan.
Yang tidak terlalu padat dan mempunyai sirkulasi udara yang baik.
Senilai hampir 64 miliar.
Udah bikin sih malamnya itu udah bikin berapa, ada 5.
Come as heroin at a much cheaper price, but they're still selling it as heroin.
Kunci lainnya untuk hasil maksimal terletak pada proses penggorengan.
Ya, angkatan itulah SMA 3 semua itu kan.
Yang tadi lontong cap gomeh itu terhitung camilan.
Sekarang apa nih Bu? Jualan apa? Terus penghasilannya berapa?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Maka Anda harus lihat apakah memang ada pengeluaran yang bisa Anda kurangi.
Jadi pada saat kita bicara mengenai konsistensi hukum internasional.
Lebih banyak orang akan melihat movie daripada komik.
Nah itu udah dari situ proses kreatif ya sih biasanya.
Paradoks yang paling umum melibatkan.
Di sekitar Tol Insinyur Wiyoto Wiono, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Nilai-nilai yang ditawarkan.
Jangan hanya dari satu sisi, karena kita tahu teknologi itu bisa mempengaruhi preferensi politik kita karena apa yang kita baca itu kan membentuk persepsi.
Kenapa? Karena dia lebih stabil pada pemanasan.
Yang akan dapat menentukan situasi ini.
Yang kami harapkan tentu keamanan, keselamatan guru dan siswa kan.
Siswi kelas 10 ini memiliki cita cita untuk kuliah di jurusan hubungan internasional.
Bisa belum tentu dalam hari itu juga bisa terlayani.
Itu akan merubah komposisi mikrobiota dalam saluran cerna.
Jadi jangan terlalu mengandai.
Produksi di bulan Februari ini akan meningkat sampai dengan 4 juta.
Nah, tapi kalau ke tanah yang
Dan saya kira masing-masing BUMN karya ini kemudian akan mendapatkan kerugian karena situasi yang terjadi ini. Iya.
Udah gitu, dan yang paling kenanya lagi saat gue ngeliat teman gue tuh pakai Air Jordan.
Dan untuk layanan transaksi kami juga menambah 651 petugas on call.
Nah, saya saat ini sedang berada di
Berawal dari cara makan.
Kalau kita melihat memang kemudian Anies resmi dengan jasnya gitu.
Untuk dengar ulang untuk podcast, Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au/Indonesia. Nah, selanjutnya sebelum saya berbicara dengan Mbak Tasia dan Gracia Segers.
Berapapun besarnya, gapnya tetap tinggi.
Kita akan kembali ke Keluaran pasal 20.
Ms Baker mencatat untuk memastikan.
Setiap bungkus memiliki harga bervariasi tergantung ukuran dan menu.
Berat totalnya mencapai 5 ton.
Kini saya sudah tiba di kota Bandar Lampung setelah melewati perjalanan yang cukup panjang.
Bahan utamanya daun ubi atau daun singkong yang dicampur bawang putih.
Tidak gerasa gusu untuk menyampaikan.
Jadi Dear Son Lovejoy itu mengisahkan kisah hidup.
Karena memang kalau udah masuk top 50 itu untuk nembus ke top 30 susah.
Dan emang sebelumnya ini apa ada tawaran lain kan?
Apalagi untuk para WNI yang sedang berada di negeri orang.
Karena hanya beliau yang nama yang muncul gitu kan.
Wajib juga verifikasi konten sebelum diunggah.
Latihan sama coach tuh ngapain aja?
Atau misalnya juga karena Waskita juga memiliki proyek-proyek yang sudah relatif selesai ya.
Yang merupakan kejahatan asal yang menghasilkan uang dari para korban tersebut. Ya.
Itu tolong laporkan kepada kami segera.
Sebagai salah satu operator perberasan ini ya Pak ya.
Yang di SIS biasanya itu basket-basket biasa sih, SIS mah Telkom biasanya latihan. Soalnya
Sepanjang menyusuri Tol Cisumdawu terdapat rest area sementara.
Acara Agustusan, dalam acara apa pun, pokoknya momen-momen yang sangat berharga. Keinginan sendiri, orang tua.
Nah, ini yang kemudian membawa seluruh pendukungnya kepada narasi positif.
Sehingga kalau untuk kedelai juga kan ini sudah relatif agak tinggi.
Karena belum bisa mengatasi akar masalahnya.
Yang kebetulan oleh penyidik tim sus juga sedang dilakukan langkah-langkah penanganan terhadap tindak pidana obstruction of justice itu kira-kira.
Mungkin di situ adalah tempat reproduksi mereka.
Dengan umur 23 tahun gitu kan.
Lisa Baker adalah peneliti pendidikan anak-anak usia dini di Universitas Melbourne.

Artinya ya kalau beli impor memang akan lebih murah.
Seperti kata pepatah, banyak jalan menuju Roma, nah banyak cara juga untuk menuju Kabupaten Bekasi dari daerah Jakarta.
Itu benar-benar kesehatan harus diperiksakan gitu dengan tes darah dan lain sebagainya.
Rasio yang berpihak pada keberdayaan.
Di tanah-tanah itu kadang baunya tuh ada batu-batu yang tajam.
Masih bisa diberikan ruang.
Mungkin sebenarnya proses kerjasama itu berevolusi.
Tadi udah banyak disampaikan Pak An.
Marah kalau main bola.
Ataupun juga koordinasi dengan lintas sektor atau masyarakat setempat.
Di situ Bill Gates juga menyampaikan bahwa teknologi carbon capture storage itu adalah game changer.
Gula aren dengan kandungan sukrosa lebih rendah dari gula pasir.
Semakin masuk ke dalam pasar, saya menemukan warung nasi Bu Eha.
Kalian ini nggak sih biasanya ada masukan dari teman-teman atau yang lainnya warga komunitas kampus gitu?
Permainan kita soalnya sepanjang PON ya gitu-gitu aja.
Jadi target lulus kapan Tera nih kalau ngomongin studi nih?
Kita bukan lawan kayak lawan Belanda gitu kan zaman 45, bukan, kita bukan musuh. Kita cuma
Kami berikan waktu satu minggu pada hari Rabu yang akan datang.
Kalau mobil tuh ada desain khususnya nggak sih?
Masyarakat diimbau untuk mengkonsumsi buah dan sayur.
Dan ia menderita artritis yang melemahkan.
Dengan kondisi yang saat ini dia sedang hadapi gitu.
Mereka mengatur sisi keuangan ya.
Membawa para anggota-anggota NII keluar sana gitu.
Iya, kita harus perlu apresiasi langkah.
BTW lu kan cewek nih. Kenapa sih cewek tuh kalau bawa kendaraan suka aneh gitu loh?
Diferensiasi dari segi bahan.
Karena dia di dalam kabin gitu ya.
Ngasihin beasiswa buat kuliah gitu, Kak?
Tidak ada yang mengetahui persis kapan kampung ini mulai muncul. Namun, dipercaya kampung pinggir
Nah, partisipasi bermakna ini kan mana ada kalau kita berbicara soal Perpu.
Agresi Israel ke jalur Gaza untuk memerangi Hamas sejak 7 Oktober 2023 menuai kecaman dunia.
Jadi sebutannya itu startup itu bukan hanya di tech loh.
Atau pendidikannya, atau lingkungannya, atau situasinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bagaimana bangsa ini segera selesai dengan darurat kesmas ini.
Tekanan ekstrim dalam persewaan disaksikan oleh organisasinya setiap hari.
Setelah selesai pemilu, para caleg ini pun menghilang bak ditelan bumi.
Serta kesehatan dan keselamatan seluruh insan pendidikan dan keluarganya.
Tapi negara yang masih oranye atau merah masih harus mengikuti.
Di angkutan umum kami mendapatkan laporan.
Jadi kalau dihitung lamanya di Amerika baru sebentar sih karena lebih sering pindah-pindah.
Rel itu berdiri sejak Indonesia merdeka sekitar 1945. Warga yang rata-rata kurang beruntung ini
Jadi nanti kami tidak akan bertanya, tidak bisa bertanya.
Puluhan rumah di 5 RT wilayah RW 8 Pejaten Timur, Pasar Minggu, hari Minggu pagi, terendam banjir dengan ketinggian hingga 2 meter lebih.
Kita sudah mendapatkan 2.500 LPDP kepada dokter-dokter yang ingin melanjutkan pendidikan ke luar negeri maupun di dalam negeri.
Jadi emang banyak yang bisa main basket, suka basket.
Ataupun bersama penyembahan kepada Tuhan.
Sama kurang pinter aja dikit gitu mainnya.
Dan juga KBRI juga mempunyai organisasi yang bernama Permip.
Walaupun ini juga masih isu simpang siur.
Lu kok kepikir, coba ah menembak. Iya.
2023-2024. Berlanjut ya di musim berikutnya ya.
Menikmati hasil dari pekerjaan mereka sendiri tanpa khawatir.
Suatu wilayah. Oleh karena itu, membangun kesadaran masyarakat mengenai mitigasi bencana menjadi penting. Masih banyak masyarakat yang masih awam.
Tetapi bagaimana punya dampak itu apa munculnya suara di TPS.
Habis itu ibu Ambon Belanda.
Kue sus awalnya dibuat oleh chef kerajaan Perancis pada abad ke-16.
Baru deh kita sedikit pan.
Saya bukan mengatakan hasil surveinya kurang pas.
Kini.
Agar dapat mengikuti harga pasar, Menteri BUMN Erick Thohir mengusulkan perubahan harga Pertamax.
Apakah kemudian ini mengacu ke partai tertentu ataupun tokoh politik tertentu begitu, Mas Umam?
Australia dikatakan semakin tidak layak huni bagi masyarakat pribumi.
Atas undangan yang diajukan, dikirimkan oleh Bina Mulia dan UNJ.
Hanya saja memang anak-anak yang datang itu adalah anak-anak yang sudah lebih terlambat ditemukan.
Menekuni olahraga berat tentu ada risikonya.
Yang lain tuh ada kecil-kecil kan.
Iya, Riana, ini jadi isolasi mandirinya secara dadakan seperti itu ya.
Kalau kita melihat data Anda.
Kekhasan atau keunggulan dari Tangkas?

Kayak beef burger yang biasa saya makan.
Selamat berlebaran Pak, selamat berkumpul dengan keluarga.
Adalah momentumnya adalah kolam yang kotor ini.
Otomatis lapangan politik itu tidak lagi level playing field.
Lebih ke pick up game sih.
Karena kalau kita perhatikan juga misalnya Waskita itu kan sudah merubah mereka punya model bisnis ya.
Data dari sensus terakhir mengungkapkan.
Ini diolesin aja ya.
yang menarik keduanya juga tengah bersaing untuk menjadi top scorer piala dunia dua dan dua
Karena itu menyangkut kualitas dari sampelnya dan juga menyangkut keamanan buat subjeknya.
Sampai dengan sekarang terlalu kecil kemenangan rakyat.
Nanti mau turun ke mana ini, Pak? Di mana gitu?
Terus kalau makan nasi pun nasinya biasanya aku pilih yang nasi merah.
Bagaimana volume kendaraan yang terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Relevan oleh pihak Polda Metro Jaya untuk bisa memberikan ataupun menjerat para lima.
Teman-teman juga di KBRI sehat.
Dan memang perpaduannya sangat pas di lidah.
Dan ketika Anda berada di dapur, segera matikan kompor atau peralatan elektronik lainnya.
Tapi waktu itu udah beasiswa kak apa gimana?
Itu pasti kan banyak lah yang istilahnya yang suka sama lu banyak, tapi gak mungkirin juga lah.
Kalau yang lainnya ya biasa point guard, point guard biasa kita latihan itu.
Saudara terdakwa, saudara mengerti atau mau konsultasi pada penasihat hukum saudara? Silakan.
Kalau kita anak-anak baru paling mungutin bola, Om.
Nah, ini tentunya juga sesuatu yang kita harapkan.
Kawasan Sukaregang, Kabupaten Garut, Jawa Barat dikenal sebagai sentra industri kulit.
Tadi apa namanya ini untuk COVID.
Mungkin banyak orang terbenturnya biaya gitu ya.
Juga semakin bagus sih kalau gue melihatnya.
Bukan untuk naikin elektabilitas dan sebagainya.
Abis itu gak ada lagi yang latihan, cuma gue datang ke lapangan sendirian gitu.
Sampai jumpa lagi di episode-episode berikutnya.
Dari kepedulian antara sesama di zaman pandemi COVID-19 ini, Pak Toto.
Kalau sampai cuacanya lagi nggak baik itu biasa gimana?
Hanya memang ketika undang-undang sebelumnya mengatur bahwa ada
Misalnya dalam salad, Anda bisa menukar bayam dengan sayuran hijau atau asparagus.
Karena udah banyak yang tahu ya makanya.
Berarti makanan berupa tahu ditambah kuah atau saus dan kerupuk. Dilihat dari tampilannya, tahu
Tetap dihimbau untuk mengenakan masker bila beraktivitas di luar ruangan.
Tadi malam juga ada perayaan tahun baru besar-besaran kok, misalnya begitu ya.
Nah, tanggal 1 ini juga sudah menjadi perhatian kami.
Tiga, menyatakan pemeriksaan terdakwa Putri Candrawati tetap dilanjutkan.
Lengkapi kendaraan Anda dengan APAR, alat pelindung api ringan.
Nah, dari kacamata kesehatan, air ledeng akan lebih aman dikonsumsi jika telah dimasak hingga matang.
Rencananya nanti jika sudah beroperasi kemudian menyesuaikan jumlah penumpang, ini nantinya akan ada 27 trainset yang beroperasi.
Karena Michael Jordan punya impact yang lebih.
Tapi waktu itu masuk juga sih di Indo.
Oleh karena itu memang instrumen ini semua nanti akan berjalan secara serentak.
Melawan Dewa United, terus ada.
Minat terbesar berasal dari seri hadiah.
Didesain oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Terus pertama kali ke Limanas kemarin tuh, tahun terakhir Sultan tuh.
Kalau kita mengkonsumsi itu berlebihan, akan berkontribusi terhadap kenaikan gula darah.
Dan itu saya kira tidak adil. Indonesia itu tidak hanya Jawa.
Agar tidak punya income tetap dan pekerjaan tetap, tapi tetap mendapatkan uang.
Di Kota Bandung, mayoritas warga terutama anak muda
Begitu juga sebaliknya, pada saat arus balik.
Pastikan bahwa orang-orang tersebut mempunyai tanggung jawab.
Ini. Besek nanti dibesekin kayak gini. Oh.
Karena bisa diprediksi dengan target tiket yang hadir gitu.
Yang digelar di kawasan Ancol, Jakarta Utara, Minggu siang.
Kemudian untuk pelajar 12 sampai 17 tahun itu datanya kurang lebih baru 9,5.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Bawa bola lebih cepat, ya orang kecil pasti lebih cepat gitu.
Wah, UV indeksnya lagi tinggi nih hari ini.
Faktanya, masih banyak warga yang kehidupan ekonominya belum berdiri tegak.
Karena memudahkan kita untuk melakukan pencarian pada saat hilang.
Dan selanjutnya ada Jeremy Christophorus Tular.
Kan kita selalu menganggap itu spesies.
angkanya kadang kadang enam puluh enam kadang kadang enam puluh tujuh kadang kadang enam puluh delapan
The young person, but the associated stigma that the whole family.
Pembedanya adalah air dalam tabung ini yang mengindikasikan seberapa banyak tungau di kasur kita.
Tapi balik lagi ya, kita nggak bisa menilai satu makanan cuma dari angka kalorinya doang.
Biar publik bisa dipermudah untuk mendapatkan akses dari kehadiran negara pada kehidupan mereka.
Kenyal, tapi pecah di mulut.
Faktor tenaga juga menjadi alasan agar tidak terlalu lelah ketika mengantar penumpang yang tujuannya jauh.
Lagi-lagi saya melihat Holidin melakukannya dengan sangat mudah.
Merugikan, apalagi jika sampai memakan korban. Kementerian Perhubungan telah menyusun sebuah panduan untuk menghindari gagal rem di mana salah satunya adalah rem blong.
Tentunya kalau bisa jangan makan malam terlalu dekat dengan jam tidur.
Di gerbang pada saat transaksi.
Nah, kalau mau berbuka, kalau setelah berbuka, memang tadi sudah enak tuh banyak cadangannya udah masuk lagi.
Pak Lando, di luar adanya dugaan kelalaian pengawasan oleh orang tua.
Tentunya sekarang kan eranya sudah sangat terbuka, bisa belajar searching di Google misalnya bagaimana cara-cara penyelamatan diri pada saat gempa misalnya.
Kemudian Anies menuju Masjid Jamilasem untuk berziarah ke makam Adipati Tejo Kusumo, Said Abdurrahman, dan tokoh terkemuka lain di Rembang.
Itu pun masih belum menutupi permintaan pelanggan.
Karena ruang dan juga lajur yang terbatas.
Karena itu nanti akan merusak fisik uang tersebut.
Sehingga memungkinkan dua perusahaan California.
Bagaimana upaya untuk melakukan konservasi ini?
Kini penumpang angkot tidak perlu lagi membuka jendela jika kegerahan.
Hanya pembahasan-pembahasan aja gitu ya.
TB Simatupang, Kebun Nanas. Ya. Ya.
Itu adalah Perhimpunan Masyarakat Islam di Indonesia.
Sehingga bisa aman digunakan. Demikian Ibu tambahan dari kami. Oh, oke. Terima kasih.
Nah, kalau demikian adanya, kita bicara seperti yang Prof. Andreas sampaikan.
Dan pengamat politik Universitas Paramadina Khairul Umam. Selamat sore Bapak-bapak.
Sehingga kita ke depan akan menghadapi ancaman kekurangan pangan dan kekurangan cadangan air baku.
Belum lagi misalnya ada salah satu kandidat yang memang memasang salah satu figur dari putrinya dari presiden aktif gitu, Sara Duterte.
Kita harus melihat bagaimana modusnya, yaitu penipuan, ya penipuan mengenai online, bahkan juga judi dan sebagainya.
Toh kalaupun betul seandainya ada pinjaman uang kan bisa dipotong langsung dari uang itu hanya untuk sekedar beli koper.
Ada pengawasan dari institusi lainnya termasuk lembaga yudikatif seperti MK.
Dan jarak dari sebelah kiri saudara David.
Menjadi raja jalanan dan cukup dikenal.
Di sini pusat perniagaan sejak zaman Belanda dan kawasan pecinan.
Dan ini juga adalah satu prestasi di mana dalam satu tahun ini kita sudah bisa mengkontrol.
Tepuk tangan, nggak bisa ngurus.
Kalau misalnya main di tim kecil, bisa gak tim kecil itu bayar gajinya si pemain naturalisasi?
Tapi pada saat kita gabungkan lagi dengan gaya
Sedangkan boarding manual menggunakan tiket masih bisa dilakukan di lobi utara.
Jadi mungkin kita ngerasa lebih kayak alliance kita bareng-bareng.
Ya kan kayak dulu kan gue setahun tuh gue bisa 24 kali balap gitu ya.
Sehingga petani-petani nasional kita bergairah untuk itu.
Bisa keluar ke arah Drandan.
Itu mungkin kita akan bahas ya di kalau udah keluar ya Chen ya.
Supaya cicilan utang kita tidak makin bengkak gitu ya.
Lonjakan kasus begitu ya, Pak Dino ya?
Nah, bagi mereka yang
Tentunya ini akan gagal produksi dan merugi.
Indonesia yang pernah main sama lu deh.
Seperti yang tadi sempat saya sampaikan, bagaimana penyediaan bahan-bahan kedelai ini.
Untuk kita tetap membuat film ini selama jangka waktu yang 6 bulan.
Khusus untuk kasus DS dengan platform Quintex.
Relasi Surabaya Gubeng menuju Bandung.
Jadi itu sebabnya Profesor Eni mencoba mengklarifikasi, mengkonfirmasi sistem itu.
Setiap hari, satu kandang berisi sekitar 500 ekor bebek petelur bisa menghasilkan 350 butir telur.
Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan RI, Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
So then Coach Rico started coming.
Jalurnya dia aja gitu. Jadi bukan kita maksa dia seandainya.
Ada warung yang selalu ramai dikunjungi oleh para pecinta kuliner.
Jika manusia menuruti hukum ini, pernikahan akan memiliki tingkat keberhasilan yang tinggi.
Persyaratan berupa KTP untuk didaftarkan oleh petugas maupun mendaftar secara mandiri melalui aplikasi KAI Akses.
Awalnya kita prediksi 720 juta karena tahun lalu kan realisasi produksinya itu 695 juta.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Keuangan adalah salah satu concern seorang freelancer.
Jadi semua pembayaran dari kliennya itu memang masuk ke dalam rekening penampungan tersebut.
BMKG Tanjung Perak, Surabaya mengimbau masyarakat yang tinggal di pesisir pantai Surabaya Utara dan Barat.
Beda pasti setiap coach kan kita beda ya, ada pendekatan masing-masing.
Anak laki-lakinya yang tertua baru berusia 10 tahun ketika peristiwa itu terjadi.
Jadi saya lakukan itu sampai 1,5 tahun.
Ini menjadi pertanyaan besar kita semua.
Yang kedua, pastikan kompor dan gas mati.
Tentu dengan memanggil semua pihak yang dianggap relevan dengan.
Nah itu menurut kalau dari atlet kayak Ko Loren gini gimana tuh kalau menghadapi pertandingan kayak gitu kok?
Meski melarang pengurus masjid menggelar kegiatan buka bersama.
Kali ini adalah korban, bukan negara.
Kas, berarti kalau misalnya dibilang background dari keluarga lu sendiri, nggak ada yang basket sama sekali ya?
Hal ini tidak terlepas dari protein hewani yang dikonsumsi di negara-negara tersebut.
Pati, Jawa Tengah.
Nah, itu yang menarik dari pernyataan Bessent yang tadi.
Jadi saya harus tahu detail acaranya tuh bakal gimana dari semua detail kayak.
Jadi orang menjadi korban gempa, kejatuhan, sampai luka, bahkan yang meninggal itu karena bangunannya itu rubuh, Mbak.
Tiket pun kita nggak bisa beli tiket promo.
Urut 03 juga menolak ajakan Prabowo berdiskusi di luar forum debat.
Maka kemudian berpotensi menciptakan.
Pecut itu adalah banyak.
Kayak figur-figur seperti muka.
Jadi kan waktu gue itu hitungannya pekerjaan gue termasuk fleksibel.
Dibangun stadion justru pejabat-pejabatnya.

Telah meminta bantuan dari pihak berwenang. How can these gunmen come and carry our children? This is the reason why I am so sad. This is our Kuriga.
Iya, iya. Tapi hampir juga tuh, Bu, bener tuh. Iya.
Ko Deddy Loy, teman-teman.
Apa namanya, saya diminta untuk.
Tekadnya yang kuat membuat Kaleb mampu bangkit.
Karena pengunjung tetap bisa menikmati keindahan dari pinggiran telaga.
Jadi ya mereka pilihannya ya gabung ke NATO aja gitu.
Nanti Lebaran ya paling cuma kayak 2-3 hari gitulah.
Itu adalah teknologi carbon capture ya.
Kan bahan kimia kan berubah. Kalau bahan kimia berubah berarti efeknya juga ada perubahan. Tapi saya
Dari pengujian yang sudah dilakukan tidak ada, masih belum ada yang melebihi standar tersebut.
Nanti kami akan lanjutkan konferensi pers.
Di tengah kekhawatiran akan emisi gas rumah kaca yang dihasilkan dari produksi peternakan.
Tentang mitos bunuh diri.
Makanya ya semoga kalau bisa dapet lah ya ke sana.
Karena emang ini adalah salah satu campaign dari FIA gitu.
Tapi kalau misalnya melihat dari grafik ini sendiri, Mas Asrari.
Ya.
Untuk menggambarkan kota itu.
Nah, jadi bagian yang kasar-kasar nih.
Dan perlakuan dari perpajakan atau biaya masuk itu juga diterapkan.
Pejuang perempuan yang namanya Aleta Baun.
Ternyata diam-diam DPR RI sedang membahas revisi Undang-Undang IKN.
Ini di jalur Gatot Subroto, trotoarnya sudah direvitalisasi, nggak hanya di sini, di berbagai ruas jalan di DKI Jakarta.
Karena inti dari perdamaian itu sebetulnya bukan tidak adanya konflik, tapi bagaimana mengelola konfliknya.
Yang kedua adalah bagaimana sebenarnya penegakan hukum itu dilakukan secara sungguh-sungguh.
Menurut ahli gastronomi Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Kemudian tidak ada lagi yang kemudian sengaja membuat demo, membuat sesuatu yang istilahnya memecah belah bangsa.
Jungto pasal 45 ayat 1 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Tapi upah rata-ratanya naik.
Supaya lebih menolong untuk mempersiapkan diri.
Saya memintanya untuk memakai topeng dan jaket hoodie.
Peserta pemerintahan dari negara negara asing.
Ke depannya presiden, pemerintah akan betul-betul meminggirkan, menihilkan, dan mengabaikan.
Terima kasih teman-teman SBS. See you there.
Kenyataannya sulit untuk memisahkan antara kepentingan pejabat publik dan hak politik saat kontestasi.
Total ada 11 rasa yang disediakan oleh produsen roti anget di tempat ini. Pas ya. Kalau yang isiannya Untuk memudahkan mereka.
Dan data mendukung kenyataan tersebut.
Tidak penalti jadi penalti, harusnya tidak offside jadi offside.
Karena nggak bisa jauh dari sang pacar nih.
Sapi akhirnya dapat dievakuasi tim pemadam kebakaran dalam keadaan hidup.
Untuk selanjutnya diolah dan digoreng.
Tapi artinya dengan kebijakan ini.
Terakhir ke Pak Ade, ada yang ingin Anda sampaikan soal ini Pak.
Oke, oke, saya mau ke Mbak Tita terlebih dahulu.
Nggak macet-macetan di Kapten Tendean ya?
Jadi jaga jarak dengan kendaraan yang ada di depannya.
Awalnya mereka ingin untuk mau mencari.
Bahwa Yesus Kristus telah dibangkitkan dari kematian.
Apalagi kalau misalnya reguler, normal.
Kayak misalnya lo ngeliat di credit title The Last Dance itu kan orang tuh panjang banget kan.
Dan penelitian ini menunjukkan bahwa isoflavon dari kedelai, nama khususnya lagi adalah genistein ya.
Tambang rakyat itu udah, bahkan udah di timah itu udah ratusan tahun tambang rakyat ya.
Atas kesehatan mereka seperti kanker dan masalah kesehatan mental.
Tancapkan juga bambu-bambu untuk menahan jaring.
Kalau boleh tahu itu berarti tim YouTube itu sama tim yang Urban yang untuk desain, untuk marketing itu sama atau ada berbeda Kak kalau YouTube?
Dan tentu kita sepakati bersama.
Alphonse juga menyebut kasus kematian akibat meletupnya ponsel sangat jarang terjadi.
Tidak sekedar dari sisi fungsi.
Ku rindu.
Nah, terus kan masih gabut nih, aku ngapain ya di rumah ya.
Ya, alhamdulillah dari situ akhirnya saya bisa mulai berkembang.
Dan yang kemudian kita menciptakan ruang-ruang layanan yang jauh lebih baik.
Lu bisa beli sepatu yang banyak untuk lu jualan di situ.
Kita tahu bahwa dunia sedang dalam masalah besar hari ini.
Divisi Humas Polri, Bapak Kombes Gatot Repli Handoko.
Sekarang dapat menerima suplai selama 60 hari dengan harga resep 30 hari.
Ada beberapa tahapan yang sulit dan cukup memakan waktu untuk memproduksi sandal dari
Dulu puskesmas adalah tempat berobat.
dan merasa tidak selesa dengan bernafas mereka yang menyebabkan mereka terpikir dan mengontrol
Nyampe rumah sebelum maghrib gitu.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Hari Sabtu jam sekian datang ya katanya.
Lalu kita gunting sedikit ujungnya.
Tapi masalahnya PAN belum menggulirkan angket di DPR, Bang Rey.
Kan penghasil cabai itu di Indonesia ada 5 provinsi gemuk ya.
Tapi tidak semerta-merta kita menaikkan harga sekedar mencari untung lah, kira-kira seperti itu.
Itu penting dalam prinsip-prinsip demokrasi.
Itu bisa sekitar 30-50% sudah berkacamata kalau kita lihat sekarang.
Mungkin yang memberatkan kan kalau main di Liga Pro kan latihannya sebenarnya ya kok ya.
Situasional pemirsa, tidak selalu di tanggal 5 April dan juga seterusnya.
Bukan karena teman gue banyak di situ ya. Gokil, gokil, gokil.
Makanya kemudian harus ada yang disebut dengan connected media ya.
widhi itu kan nama nama yang udah
Setelah dievakuasi, para korban akan langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jambi.
Orang dari sepedanya sendiri, individunya sendiri sih itu.
Strategi. Jadi ya udahlah.
Yang dibawakan oleh Siva juga.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Ataupun output yang dihasilkan dari mitigasi dan investigasi yang dilakukan benar-benar bisa valid 100%.
Nah, tapi kan kalau orang-orang di luar sana kan mereka nggak tahu dunia balap tuh apa, seperti apa gitu.
Pertama, kalau mau dilanjutkan ke Surabaya berarti Pak Jokowi mengingkari.
Lalu mereka mohon maaf ya menafikan rakyat yang sedang susah gitu.
Jadi mungkin nanti kalau udah 5, 6 tuh sekarang sih enjoy.
Ya, jadi pertama harusnya kebijakan pelaksanaan lepas masker itu harus diyakinkan benar-benar aman bagi yang tidak pakai masker.
Untuk bisa ke mana-mana juga kan.
Kukus terlebih dahulu karena masih mentah.
Dapat panggung, butuh sorotan sehingga kemudian masuk nih.
Dengan kondisi rumah sakit yang kalau ditampilkan di CNN.
Those in power to listen to youth voices and support.
Termasuk juga makanan makanan halal.
Wih, Mas Ezra juga. Itu tebel banget tuh. Wih.
Ke depan kan sudah ada teknologi drone untuk menyemprot, ya ke depan harapan saya seperti itu.
Itu peningkatan produksi tahun 2020 hanya 0,5.
Dari beberapa bagian tubuhnya yang diolah menjadi masakan.
Ada kode-kode terutama barang-barang yang fragile atau yang mudah untuk rusak.
Dan klub Inggris tidak boleh aktif di.
Karena tugas negara itu menciptakan keadilan sosial.
Dan saat ini ia juga berupaya memulai langkah konsolidasi memanggil seluruh direksi BUMN terkait temuan-temuan yang ada di lapangan.
Apa artinya jalanmu untuk hidup kami?
Biar nanti di setiap bagian beras ketannya.
Jadi cukup lengkap juga lah sebenarnya si Davion Mitchell ini untuk istilahnya ngefit lah di Kings gitu.
Ada titipan itu. Saya nggak tahu ya, saya nggak ikut.
Apakah ini menjadi penyelesaian masalah yang tepat?
Bahwa pemerintah Provinsi Bali sudah mempunyai Perda 5 tahun 2020 dan Pergub 28 tahun 2020 tentang tata kelola pariwisata Bali.
Alam dirusak, bencana melanda.
Serta melestarikan dan mengembangkan budaya batik Indonesia.
Hari ini NTP, nilai tukar petani itu di atas 100.
Kita ini sekarang sekali lagi mempersiapkan Bulog ya untuk melakukan penyerapan.
Serta ratusan kejadian bencana lainnya di Indonesia.
Karena akan terlalu lama waktunya, 2,5 tahun mungkin proyeksi atau prediksinya.
Lu nanti datang ke GOR aja.
Nah, terus kan kita tahu kayak tadi saya juga sebutin salah satu pemain batubara itu kan yang paling besar itu Indonesia gitu kan.
Cibutet tuh lagi nyari pasangan. Dan kandidatnya itu kalau nggak salah ada 4 pasangan.
Indonesia yang kental dengan budaya ketimurannya tak bisa dipungkiri.
Sengkel cabai hijau, dan rawon daging.
Ku mengajak kau mengikut Dia.
Pengaturan ini akan menggerakkan throttle dua ini yang di kiri dan kanan ini, ada nomor 1 dan nomor 2.
Nah, validasi ini tentunya membutuhkan waktu.
Dan ada beberapa yang buka, cuman tak banyak itu. Jadi mereka ketika ditanya pun belum tahu sampai kapan akan diisi dulu beberapa hari terakhir bagaimana gitu.
Offense juga ngelawan mereka juga gitu.
Misalnya soal keterlambatan di dalam penjemputan para jamaah haji di Muzdalifah.
Jadi pilihan-pilihan yang dilakukan oleh pemerintah daerah ini.
Mengurangi ketergantungan terhadap batu bara. Batu bara.
Sudah menguasai politik dengan baik ya.
Kemudian banyaklah aturan-aturan yang memang harus mereka ikuti selama mereka berada di Timur Tengah atau di Qatar ini.
Tinggal duduk untuk melihat hasilnya.
Ini lebih bahagia lagi ya.
Di tahun ke-35 pelayanan AWR Indonesia.
Judul pembahasan kita adalah Bantulah Orang Lain.
Apa mampu kondisi kita, negara kita?
Kan. Iya, bener banget sih.
Semua dibereskan, izin-izin, sertifikasi.
Tapi apakah membayar dengan biaya tertentu atau cuma-cuma atau gratis boleh di sana, Pak?
Final Rio. Karena ya. Banyak cerita lucu juga di situ kan. Ya saking tegangnya ya. Di final Rio itu kalau nggak salah.
Meski saat ini jumlah siswa tidak terlalu banyak.
Tapi gue nggak pernah pengen jadi pembalap.
Dan syaratnya Cak Imin.
Kemudian bagaimana menjaga inflasi.
Dengan isian tuna di gerai restoran sehat Grainsly.
Oh, ada restoran baru, ada kafe baru, ada produk ini baru dan sebagainya.
So in Canada, Canada kan they don't play as much basketball. They play a lot of hockey, a lot of soccer.
Untuk segera SMS atau telepon ke nomor AWR.
Kalau aku ngelihatnya dia lebih apa ya, lucu aja gitu, kayak nggak gengsi buat ngomong sama kita, nggak gengsi buat makan yuk atau apalah.
Ternyata rasanya nggak cuma gurih gitu, tapi memang terus terang buat kita ketagihan gitu.
Tapi model yang kita kembangkan adalah model pentahelix.
Seorang ex-hacker yang pernah bongkar lemahnya situs pemerintah.
Yang sekedar ya yang ringan-ringan aja lah.
Tapi ya itulah, nanti dicoba aja.
Setelah beres seri Jakarta ya?
Biasanya kita lebih besar dikit. Tapi itu yang lebih baik, Pak, daripada kita kelolosan.
Pagi-pagi makan pedas memang asyiknya rame-rame.
Warung Soto Bu Ani ini menawarkan soto Betawi sebagai hidangan utamanya.
Nanti dinilai oleh KJPP, nilainya berapa itu yang akan diberikan.
Serta mengajak keluarga untuk belajar lebih banyak tentang beberapa
Apakah Anda membeli tersebut dengan bantuan bayar tunda atau pay later.
Karena kalau saya boleh menjelaskan sedikit ya tentang tahapan dari trauma bonding itu sendiri.
Tapi jikalau kita tetap terus menolak akan kasih karunia-Nya,
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Apalagi kalau kita bicara mengenai obat yang branded ya, obat yang import.
Calya belum ada kenaikan saat ini, jadi baru Agya. Jadi Calya masih sama.
Sudah menghasilkan kesepakatan bahwa proyek KCJB akan terus dilanjutkan.
Sekali terbang, penumpang harus membayar Rp450.000 bersama master tandem.
Paus pilot bersirip panjang mati setelah terdampar di Toby Inlet.
Ada sejarah panjang bakpia yang sudah berusia sekitar 80 tahun.
Sebelumnya, aksi jemaah haji yang memamerkan perhiasan emas 180 gram usai pulang dari Tanah Suci menjadi viral di media sosial.
Ya, terpantau pada Selasa pagi ini sedikitnya 14 anak menjalani perawatan di RSJ.
Tiba-tiba nggak tahu ada gen dari kakek buyut yang mana gitu.
Saat mendengar hakim ketua menjatuhkan vonis 10 bulan penjara bagi anaknya.
Jadi mereka relatif tidak ada persoalan.
Kami mendapatkan bahwa sesar Baribis bagian timur yang dekat Purwakarta.
Tetapi saya punya catatan mendasar.
Lebih berbasiskan dengan aktualitas, dengan fakta dan segala macamnya.
Tentu gambarannya akan diupdate di pertandingan berikutnya dalam uji coba lawan Iran malam ini.
Nah, di setiap negaranya yang menyelenggarakan ya termasuk seperti IMI-nya. IMI-nya.
Pertanian, baik itu permasalahan penyakit, permasalahan produktivitas, permasalahan finansial.

Ini pertumbuhan ekonomi berapapun rekor.
Yang menunjukkan berapa tenaga mesin, putaran berapa.
Pendirinya, Craig Watt, menawarkan nasihat berharga dan hemat biaya.
Mereka relax, kemudian sukanya juga joget.
Siapa-siapa yang akan dijadikan nantinya.
Penyelenggara Pemilu, Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Sejauh ini ada satu item, yaitu bilik suara.
Mulyo itu ada pelambang kamulyaan, kemuliaan, kederajatan.
Masa kini di lantai 2 dan masa depan di lantai 3.
Lebih gak meragukan lagi kalau Dambian nih kalau menurut gue ya.
Tetapi hanya senilai berapa rupiah yang menjadi kewajiban dia di bulan tersebut.
Kita sudah bikin kesepakatan.
Serta infrastruktur logistik nasional seperti bandara, jalur kereta api, dan pelabuhan.
Bisa dikatakan cukup lumayan mewah.
Namun masih banyak masyarakat yang enggan menjadikan sepeda sebagai moda transportasi.
Dijemur dan sebagainya. Itu di JIS tuh kan.
Nah, bagi Anda yang ingin mengubah atau mengganti foto dengan foto terbaru.
Berarti buat Daryl sama saya mah.
Iya, kalau di 9 mungkin berarti lu seangkatannya si Vildan, si Alfred gitu ya?
Karena kita sebagai media pun tertutup informasi secara detailnya.
Terus memberikan edukasi kepada masyarakat juga.
Pada blok pertama, penjualan didominasi dengan komoditas bawang.
Terkait dengan kondisi dari pelaku yang telah melakukan penembakan di kantor MUI tersebut.
Undang-Undang Dasar memberikan kebebasan orang melaksanakan agama.
Nah, ini sudah kami masukkan di dalam list 60.
Otonom ya, dan itu udah penggunaan electric vehicle di truck nanti akan berkembang ke depannya gitu ya.
Ketika anak tidak mau, tidak usah dipaksa, tapi berikan dia problem dia tidak mau itu apa. Merasa
Selama uji klinik dilakukan, masyarakat bisa mendapatkan obat ivermectin dengan resep dokter.
Harusnya kita latihan dulu gitu di kuliah kan buat nambah-nambah kuliah.
Mulai dari membuat pola hingga pewarnaan.
Terus saya posting kok laku dan saya lihat banyak peminatnya dan prospeknya bagus.
Seporsi lomakai di kedai dimsum Jalan Taman Kopo Indah, Kabupaten Bandung ini dibanderol seharga
Tidak bisa membuat bangunan yang memiliki setulangan kuat dengan campuran bangunan yang bagus.
Saya ninggal di sini tahun
Jadi sebenarnya kalender Umnyok itu tidak sepenuhnya menggunakan perputaran bulan sebagai patokan utama.
Kita ada games-games lucu nih.
Seperti ikan mujair, ikan bandeng, cumi, dan udang.
Tadi pagi memang kami lihat masih Tawang ini juga masih banjir.
Kan itu kamera banyak banget. Gini ya, gini.
Roh Kudus itu memang selalu menolong kita.
Ini tadi disebut 104 individu yang ada di sini.
Vaksinasinya nanti sudah di atas dari target.
Nah, itu bisa dibilang klub kecil.
Ini dilontarkan kala hakim mencecar alasan kenapa terus menganiaya David.
Kita sebenarnya tidak hanya menghadapi krisis pangan, ya.
Ya. Oh. Iya, soalnya kalau SMA kan kalau Ko Jojo kan masuk ke sekolah yang ada beasiswanya kok ya.
Dalam catatannya, impor kereta sebenarnya bukan
Kita coba untuk membuat film ini bersama dengan komunitas tersebut.
Pemeliharaan besar lapangan Stadion Utama GBK ini dilakukan sejak bulan Mei lalu.
Dalam kondisi yang sangat lelah, tidak jarang para pengemudi di rest area beristirahat dengan cara tidur di dalam mobil.
Itu sebetulnya sumbernya karena ketidaktahuan nih. Iya.
Dan waktu pertama kali aku ke sini, pre-season segala macem.
Dan modelnya seperti Yarnen, bayarnya setelah panen.
Jadi menurut saya selain memang timnas kita membutuhkan dana yang cukup besar.
Dan juga supaya mereka tidak kecewa lah.
Jadi nggak bingung lagi kalau misalkan naik transportasi umum karena ada fasilitas yang pro sama anak-anak.
Jadi kami ini pasangan mau didukung siapa aja senang.
Nih, 새해 복 많이 받으세요. 복 많이 받으세요. Selamat tahun baru ya.
Ada perubahan yang sangat mendasar kah yang dirasakan hari-hari berjalan kaki?
Para wisatawan mancanegara khususnya dari Eropa, Australia, dan beberapa negara Asia Tenggara juga ikut berselancar.
Kalau tindakan pelaku tersebut masuk dalam kualifikasi pasal-pasal itu.
Yang kemudian tadi secara terbuka di dalam ruang persidangan disampaikan.
Jadi kita akan melihat pengaruhnya terhadap organ hati.
Kepopuleran Mbah Minto pun mendapatkan perhatian dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Langkah-langkah menuju pernikahan yang kudus.
Gue bilang kalian hebat banget, men, gitu.
Ngelihat di TikTok ketika bicara soal pemilu gitu.
Jadi apa namanya, foto, kalau kita mau menyajikan foto itu harus komplit semuanya.
Bertepatan dengan Hari Belanja Online Nasional pada tanggal 12 Desember 2022.
Oke, ini yang kemudian juga menjadi pertanyaan selanjutnya.
Memang sudah diatur dengan ketentuan-ketentuan.
Menurut saya juga tidak ada yang toksik.
Dan lengkap akhirnya dangkal, tanah lunak bisa beresonansi, memperbesar guncangan gempa.
Harus lebih rajin dalam berlatih.
Berarti kalau dari penjelasan atau penjabaran Pak Joko, ini jalan tol berarti salah satu yang
Regenerasi yang baru, khususnya di nomor saya.
Oleh teman-teman penyidik Barreskrim, di antaranya yang sudah bisa disampaikan.
Terus menurun dari 28% di 2021.
Ular akhirnya ditangkap petugas setelah berjibaku selama 30 menit. Berhasil.
Bayangkan dari 10 list, kalau Anda langsung bayar yang kecil-kecil dan itu yang paling dekat.
Karenanya, pemerintah harus memastikan subsidi yang tepat sasaran.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Kita lihat tadi justru kita tidak ngapa ngapain, mereka yang datang.
Baik ya, tapi tetap bola itu bondar, kita tetap harapannya besar.
Memasuki perayaan Imlek, penjualan lapis legit meroket.
Ini kamu udah puas kan, udah dapat gold di SEA Games, itu sejarah loh, Mas.
Jadi antara kekecewaan dan ketakutan terhadap dampak putusan itu yang kemudian terjadi.
Ya, jadi ekornya dulu keluar gitu.
Oke, setuju apa nggak setuju? Widhi udah pantas reguler di timnas.
Gitu, sama seperti yang Ali Budimansyah lakukan.
Bisa hampir bersama beli alat dan lain sebagainya.
Tidak menyentuh tanah menggunakan kaki.
Diambil dari nasofaring dan orofaring.
Makanya kemudian mereka salamnya adalah salam Hunger Game.
Warriors itu kalau sehat semua,
Pasal 18 ayat 9 sampai 14. Anda boleh membuka Alkitab Anda, saya akan bacakan dari studio.
Karena keberadaan ikan belida semakin sulit, akhirnya dicari pengganti dengan ikan tenggiri atau ikan lainnya.
Ada juga yang pertanyaan-pertanyaan lanjutan misalnya.
Ini yang usianya tanggung, usia remaja.
Berarti masak tuh menyenangkan buat lu ya?
Sementara cheese-nya atau kejunya.
Saya akan mengajak Anda untuk menilik hubungan Indonesia dan Tiongkok dalam kerangka Belt and Road Initiative.
Bersama kita akan melihat apakah perintah yang diberikan kepada Musa.
Halo. Yang belum tahu surprise ternyata adminnya cewek.
Kemampuan dia lebih baik daripada orang yang tidak fokus.
Ada beberapa data yang bisa saya sharing sedikit kepada Anda.
Rp10.000 per orang untuk hari biasa.
Nah, kalau memang tidak diberikan pelayanan.
Ya, pemandangannya cukup bagus juga.
Bicara hewan peliharaan tidak jauh-jauh dari kondisi kesehatannya.
Mas Tera kan dapetnya nemunya Mas Tera kan karena nggak sengaja.
Kepentingan kesenangan pihak pihak.
Saya pikir, saya yakin mereka itu akan.
Tim sedang melihat dan menelusuri sejauh mana field data yang beredar tersebut bisa cocok dengan sampel-sampel data yang ada.
Yang sebagai puncak acara itu sendiri.
Bicara dengan negara-negara Arab.
Oke, Pak Daryono, tapi kan kita juga mendapat informasi bahwa kemarin itu ya.
Dengan masa kerja kurang dari satu tahun.
Ini sudah, kita semua sudah tahu, kita semua adalah orang tua atau anak.
Kawasan yang akan disulap untuk menghadirkan nuansa pecinan itu sepanjang kurang lebih 1 km.
Ketua AER, Claire Saffitz, membuat pengumuman itu baru-baru ini.
Seperti misalkan kayak properti apartemen seperti itu.
Buat para petani yang juga mendapatkan keuntungan ketika harga beras naik, Prof?
Jadi saya hanya ingin menggambarkan dinamikanya.
Sehingga mereka bisa terhindar dari kecelakaan.
Gitu kan. Kalau kemudian dibicarakan dengan baik.
Dan Mbak Mira Sumirat, Presiden Asosiasi Pekerja Indonesia atau ASPEK.
Atas rencana PT Kereta Commuter Indonesia membeli kereta bekas dari Jepang.
Tingkat partisipasi olahraga masyarakat.
Itu yang sekarang sedang dikembangkan oleh Pertamina juga.
Bahan dasar tepung beras dan gula aren yang dikukus.
Apakah presiden benar benar terlibat dalam pilpres ini atau tidak.
Jadi kita nggak bisa off air pada saat lagu kita viral.
Tapi di Indonesia lumayan simple.
Sementara ada kasus katanya banyak warga yang tidak punya EKTP yang terancam untuk nggak bisa milih.
Karena itu juga akan mengurangi ketergantungan dalam penggunaan LPG.
Ya jelas bukan sesuatu hal yang mudah ya.
Berarti kalau misalnya kita ngomongin Urban Inc 11-11.
Tebas kan si tahu dan si konsisten.
Nanti untuk Lebaran, apakah memang sudah ada rencana misalkan satu lokasi di mana akan melaksanakan sholat Id?
Nah, jadi kita baru satu titik mengangkatnya dari 22 kecamatan yang punya gitu.
Di situ ya. Ya, mudah-mudahan ini pandeminya cepat bisa dikendalikan.
Garam dan gula secukupnya, serta 2 butir telur ayam.
Toilet ada yang ngawasi, terus kemudian tempat sampah ada yang ngawasi.
Prawira juga itu yang membuat mereka.
Terus yang kedua, perlu juga.
Hari ini masih ada penambahan di angka 20 ribu.
Agar tidak terbentur dengan dinding gua.
Ini tentu memberikan cita rasa khas.
Maksudnya nggak mungkin dong free gitu.
Pedas. Perpaduannya pas, itu ada ayamnya, jadi rasanya gurih dan enak gitu. Ada ayam. Oh, saya belum pernah makan ini. Pertama kali ini juga.
Tapi bosnya di Prawira, Cen.
Sebelum dipotong-potong, bentuknya mengerucut.
Apa kira-kira yang menjadi ciri khas dan keunikan dari Teluk Saleh ini?
Iya, dateng lah. Udah dateng, udah resmi ya kok ya?
Nah, yang perlu dipertimbangkan memang kalau menjadikan rumah tersebut aset investasi,
Air jahe, hingga minyak wijen. Setelah itu dimarinasi selama 1 jam, baru deh dimasak. Jika sudah dimasak,
Misalnya perumahan, itu yang paling penting. Kemudian sekolah untuk anak-anak beliau-beliau yang pindah ke sini.
Oke, ya ini belum udah mulai panas ya tim seksnya aja ya.
Nah, lu ini gak sih sempet kayak ngobrol bareng gak sih pas lu mau masuk IBL gitu?
Tapi ada 15 kota yang dikembangkan.
Gua zaman SMA 3 itu dulu, oh sama Bang Jeki.
Presentasi 3 pointnya juga lebih pasti gitu.
Kalau ini Bu, kayak surat-surat warga gitu, KK, KTP.
Iya, sebenarnya pas kita pindah dari Yunani balik ke Amerika bulan Oktober.
Supaya bisa membuatkan list ya, toko-toko mana yang memang menjadi downline dan bisa menjual beras SPHP kita.
Terutama tentang bagaimana penapisan ataupun screening kesehatan pada pemberian vaksinasi pada usia 12 sampai 17 tahun.
Dan mereka yang di rumah jompo serta tenaga kesehatan.
Gue nggak tahu ya, buat teman-teman gue yang nggak ngerti basket, itu mandang streetball itu lebih jago dibanding pemain pro loh. Orang awam.
Loh, itu Bapak kayaknya gampang banget gitu. Coba.
Lo direkrut sama sebuah tim, kan gitu kan.
Nggak kepikiran bisa jadi kayak gini sih sekarang sebenarnya. Iya.
Mbok iya, oh, sekaligus diatur.
Harga earphone misalnya 100.
Cost operasional subdistribusi itu bisa dikurangi.
Dan mengoptimalkan ketersediaan puskesmas bukan salah satu solusi dalam pendekatan transformasi primer.
Karena memiliki variasi pola yang dapat memberi rumah nuansa yang unik dan cantik.
Namun, untuk menghilangkan kendaraan yang satu ini,
Kemudian pada tahun 2016 membangun ini, kemudian dipindah ke sini.
Kalau ternyata pemasukannya dia setiap bulan itu mirip-mirip.
Sehingga memperkuat jaminan ya, jaminan sistem keamanan dan mutu dari obat tersebut.
Itu apakah artinya bahwa ini semuanya memang benar benar dari masyarakat biasa?
Mas Akmal, nggak terasa udah lama juga kita ngobrol-ngobrol.
Dan lagi-lagi ya, lagi-lagi kalau menurut saya ini perlu juga digarisbawahi.
Tapi justru kalau kita bekerja sama dengan alam bisa mendatangkan rejeki juga.
Sampai 10%. Ya kan, walaupun dua aspek yang pertama ya.
Dikabarkan bahwa para tersangka bukan baru kali ini saja melancarkan aksinya.
Jadi kenapa mereka, di mana mereka reproduksi.
Pada prinsipnya, bukan gempa yang bisa membunuh.
Pan? Udah hampir sejam loh kita ngobrol sama Tadi udah hampir.
Kalau dari lingkungan saya di rumah.
Begitu tiba, saya dapat mendengar jelas suara ombak.
Dan yang paling penting adalah pembiayaan afirmasi.
Ada dorongan dari IDI soal vaksinasi ketiga, terutama bagi nakes.
Poin yang kedua, Komnas HAM memutuskan tidak ada unsur penganiayaan sebelum Brigadir Yosua meninggal dunia.
Terus jadi ada bangunan yang bisa dimasuki gitu.
Ya maksudku itu kalau anak-anak mau juara.
Tidak melebihi 60 km per jam saat melintas di jalur kontraflow.
Kamu sebagai junior tuh ngerasa nggak enak.
Dilakukannya beberapa upaya untuk menarik perhatian terhadap bahaya tersebut.
Mungkin pengaruhnya ke tenggorokan aja atau begah gitu habis kalau kebanyakan makan.
Bersama kami ya di Manihani untuk
Berarti ini ada kecenderungan memang tadi ya.
Kemudian ada sensasi segar juga dari air kelapanya yang nggak hilang.
Bicara dengan negara-negara Arab.
Selain Wawan, tersangka lainnya ialah Ketua Tim Pemeriksa pada Direktorat Jenderal Pajak,
Jika Anda bannya kempes atau kempes ya.
Tapi dicampur juga dengan ketan yang sudah agak lama ya Pak ya.
Dia mengatakan kalau boleh jangan ada COVID lah.
Olahraga rutin juga sangat disarankan.
Oke, Mas Reza, kita tahu bukan hanya
Jadi gue kayak kelompok umur gitu-gitu nggak pernah main.
Salah satu pedagang yang sudah berusia lanjut menyampaikan.
Terimalah persembahan dari Radio Advent Suara Pengharapan.
Nah, sekarang kita menghadapi sebuah situasi kemanusiaan.
Karena adanya bantuan sosial dari Kemensos.
Bekasi ke sana tuh kan. Jabodetabek ya.
Sabar telah menungguku. Anakku.
Tapi kalau terkait anggaran, anggaran harus diceritakan.
Jadi memang luar biasa tahun ini.
Ya kita lihat nanti lah, kan masih lama juga, masih ada 4 tahun lah, 4 tahun buat milih lah.
Jangan sampai kesuksesan Anda dalam berpuasa malah berbalik di hari raya.
Kemudian utama, madya, dan dasar.
Bawang merah, daun kemangi, dan beras.

jangan lupa tetep motoin temen temen basket yang
Bakso ini berdiameter sekitar 30 cm dan tinggi 20 cm.
Ada bawang putih, bawang merah, cabai merah besar, cabai rawit, daun salam, tomat, daun jeruk, lengkuas, dan serai.
Itu akan berbuah suatu hari kelak.
Ini kita buat, kita fokuskan di rumah sakit-rumah sakit tersebut.
Ada hiu paus, ada hiu, ikan-ikan hiu, dan juga pari manta dan jenis-jenis pari yang lainnya.
Hari ini latihan latihan gitu.
Setelah lebih dari 4 tahun mengurangi konsumsi makanan dan minuman manis,
Kebakaran rumah yang terjadi di musim mudik Lebaran tahun 2021 adalah sebanyak 44 unit.
Kira-kira bisa kenyang nggak ya? Semoga kenyang, semoga kenyang. Sudah lapar.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS SBS SBS. SBS SBS Radio.
Perdana Anthony Albanese menyerukan pertanggungjawaban Israel setelah kematian relawan Australia dan dalam sepak bola, Tottenham asuhan Ange Postecoglou ditahan imbang 1-1 oleh West Ham.
Ini sepertinya fokus pemerintah kali ini mengejar Bjorka.
Itu sebisa mungkin diambil dari.
Pemerintah pun khawatir akan hal ini, berbagai langkah dilakukan termasuk menggulirkan pelarangan penjualan produk impor di toko online yang harganya di bawah 1,5 juta rupiah.
Selain itu, memperluas cakupan pipa air minum dan menetapkan peraturan pengendalian pengambilan air tanah.
Ikutin terus ya, kita ke mana lagi?
Waktu itu, maaf-maaf aja yang dipentaskan hanya itu-itu saja.
Hasil seleksi yang sudah dilakukan.
Yang kedua, memprioritaskan investasi yang masuk.
Itu yang terjadi sampai sekarang gitu kan.
Dan penting sekali upah minimum itu bisa dijangkau oleh sektor-sektor informal.
Sementara ini dan sudah dilakukan penyitaan, itu ada beberapa unit rumah, yaitu ada dua unit rumah.
Cerita mudik unik lainnya datang dari Joni Sudrajat.
Dan yang kedua, dari dunia akademisi seorang epidemiolog Pandu Riono.
Jadi mah pemain pemain kan bisa dicabut cabut aja kan.
Maybe even if I play in Canada.
Kamu sama Bunda kan selalu dilatih dari kecil sampai SMA ya.
Sehingga dokter-dokter tersebut nanti setelah lulus itu jauh lebih banyak daripada 12.
Jika saudara hanya berfokus kepada diri sendiri, maka akan tampak begitu berat.
Kira kira untuk berapa lama dan data apa saja yang nanti akan didapatkan dari tagging ini?
Kemudian untuk di area lantai 2.
Adalah mereka yang memiliki garis perbedaan dalam cara pandang berpolitik.
Itu kita bisa hitung bahwa kecepatan dari slip rate Sesar Lembang itu antara 1,45 sampai 3,5 mm per tahun.
Kalau misalnya di tahun lalu seperti yang kita lihat tuh ada rendang, ada empek-empek.
Kalau mobilisasi itu kan basisnya adalah perilaku kolektif gitu.
Banyaknya laporan dengan jenis problem berbeda yang harus ditangani dengan cepat.
Karena kalau kita tidak memberikan kesejahteraan yang baik di hulu,
Begitu, kondisi pada saat itu ya? Dipajang, semuanya dipajang di sini.
So grade 7 and grade 8 in Canada.
Tapi pertama kali saya melihat.
Jadi kita ada sekitar 11 kantor di seluruh Indonesia.
Maka masyarakat yang sesungguhnya berhak memperoleh subsidi dengan harga yang lebih murah.

Ini dalam keadaan seperti ini kita akan cari.
Yang lebih kecil secara keseluruhan.
Bukan hanya karena faktor politik saja ya.
Kita mesti berhati-hati untuk mengkonsumsinya.
Karena dalam hati gue aja, gue kalau misalnya balapan nih ber-15.
Saya yakin kalian semua kangen menyaksikan konser musik, main di konser musik.
Layanan ini menyediakan 5 pos dan bisa dinikmati setiap Sabtu dan Minggu mulai pukul 9.30 pagi hingga 3 sore.
Nah, pada hari ini di studio sudah hadir.
Jadi sebenarnya saya pindah ke Amerika itu tahun 2009.
SMA ada kelas 7 sampai kelas 9, terus kelas 10 sampai kelas 12.
Baru setelah itu kita tambahkan tepungnya.
Kira-kira kalau jadi anggota DPR.
Saat ini terdapat 20 stasiun penyewaan Boseh yang tersebar di Kota Bandung.
Ia berharap kerjasama ini diperluas dengan Gulkarmat DKI Jakarta.
Punya banyak masjid kebetulan ya.
Menurut gue menang di Grizzlies lah ya. Iya.
Marketing, harus bagaimana, udah kegambar belum sih acaranya?
Agar Dia menguji siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya.
Contohnya kita bisa belajar mana yang salah dan baik lewat tokoh dalam dunia wayang.
Terus pameran itu booming.
Ingat nggak kasus Haringga Sirila?
Yuk, kita masuk ke dalam area pasar Cihapit.
Saya belum menerima fatwa itu.
Karena nggak punya backing. Gitu.
Yang jadi persoalan adalah ketika seolah olah spesimen diambil.
Kini Zohri telah dinyatakan pulih, tapi cedera ACL masih menyisakan trauma bagi Zohri.
Kita mungkin lebih look up ke Filipina lah ya sebagai rival gitu kan.
Bagian tertentu, kalau di Korea di profesi tertentu mungkin bisa.
Pembuatan buburnya menggunakan beras ketan dan beragam rempah sehingga memberikan tekstur dan cita rasa.
Dengan tujuan akhir untuk membangun 2,2 juta rumah pada tahun 2050.
Karena dalam My Pertamina itu.
Ini seperti ini forehand, ini backhand.
Kekebalannya itu dilatih ya dengan kita memberikan vaksin ya.
Nah, terus mereka merger.
Tapi perlu diingat, memaksa anak untuk mengikuti lomba juga bukanlah hal yang bijak. Orang tua perlu
Dan menjadi pertunjukan budaya di beberapa daerah, termasuk di Singkawang.
Beliau menyampaikan untuk kali ini kita ngimport itu sangat terukur.
Lanjut berbelanja ke toko kelontong.
Mulai dari pembibitan hingga proses panen dengan ukuran yang layak dikonsumsi, dibutuhkan waktu 14 hingga 16 bulan.
DBL kan kayak rutin juga gitu kan.
Namun memang karena akan mendekati Hari Raya Idul Fitri, memang pada malam hari ini dapat dilihat di belakang saya, Reinhardt.
Kalau boleh saya beropini juga.
Aduk, dan nanti terakhir saya mau masukkan.
Memang ada kendala kendala yang dihadapi.
Apa namanya, bagian dari coverage.
Ya, yang pertama kami berkoordinasi dengan Balai Besar ya BBWS, Kementerian PUPR.
Padahal belum tentu ya, tapi kita anggap saja mereka siap.
Dikutip dari buku WWF Indonesia, Seri Jejak Ekologis,
Tertipunya, terperdayanya itu seperti apa.
Oke, Bapak, ini lengkap seperti ini.
Terus ikut latihan, terus pertandingan di Cirebon kalau nggak salah, soalnya udah lumayan lupa sih.
Konsentrasi yang tinggi di dalam produk jadi, konsentrasi yang tinggi dari pencemar.
Sebagian wilayah Subang, sebagian wilayah Sumedang akan terdampak.
Gue kan ikut klub juga dulu.
Terus pelatihnya tuh sama pelatih gue di klub gitu.
Urusan bola dia nggak bicara mau atur atur.
Menu sarapan nasi goreng seafood dengan kecombrang.
Ada LPSK yang hitung ada dasarnya.
Emang sentimen nih sama Luis nih, gue tahu nih.
Hingga tak ada lagi yang dapat mereka gunakan.
Itu pasti udah nih kelihatan nih, mulai kelihatan, wah mulai kelihatan nih gitu.
Kalau misalnya saya tidak bisa lihat,
Prita Apsari Gosi. Selamat pagi, Mbak Prita.
Orang sering kali harus menunggu lama untuk pengiriman paket mereka.
Jadi apa yang ada di dalam budaya kami.
Dan itu menjadi satu hal yang sangat besar gitu.
Menghibur banget orangnya ya.
Jumlahnya 8 orang yang terdiri dari 2 saksi ahli bahasa, kemudian 2 saksi ahli ITE.
Yang akan berlangsung pada tanggal 19 Juni mendatang.
Kalau kita lihat hari ini, kalau isunya adalah inflasi, kita itu saat ini salah satu negara yang inflasinya terbaik.
Dan janganlah kita sedih hati untuk menyambut kedatangan hari Tuhan itu.
Kayak ada talk show-nya, kemudian.
Namun harus selalu diproses dengan suhu yang rendah.
Untuk menutup wisata kuliner kali ini dengan jenang grendul.
Jadi kalau ada dua masjid besar ya.
Akhirnya saya pas ada kuliah senam.
Aduh Pak, kayaknya memang duniaku bukan di badminton deh.
plt kepala bps amalia widyasanti menyatakan melandainya ekonomi dua ribu dua puluh tiga ke lima lima persen merupakan sebuah prestasi yang berharga
There's always a little bit of apprehension with any sort of change, but we were really fortunate here. We had a
Ada di aplikasi online itu. Karena memang semua orang mungkin butuh ya. Dan misalnya saya pagi order, kayak dulu-duluan gitu kan, biar dapat.
A lot of hearing rate loss in the incarcerated justice.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
So if anyone wants to say to me, what is a native or a traditional Christmas from a First Nation?
Ada harapan dan doa agar lengketnya kue keranjang ini menjadi perekat keluarga yang menikmatinya.
Merupakan suatu kehormatan bagi tubuh kita.
Apa Tera ngambil jurusan subnya apa?
Itu kan jadi gak baik gitu di mata masyarakat.
Gairah seksual berapa porsinya, berapa lamanya itu belum ada.
Bekerja sama dengan sponsor perbankan.
Untuk usahanya itu kan banyak yang ditutup.
Mau kulineran di sekitar Stasiun Bogor.
Jadi untuk jalan protokol itu memang tidak boleh dan dilarang.
Menurut Luhut, orang toksik atau bermasalah yang dibawa masuk dalam kabinet Prabowo Gibran.
Karena masih banyak jemaah calon haji yang belum datang ke asrama haji.
Jadi kita dari setiap empat.
Di Jalan Braga, dan kemudian berkembang lagi satu lagi tahun
Maka artinya sebenarnya Anda belum mampu untuk memiliki budget sebesar itu.
Ini berarti kami harus segera melakukan proses muat sesaat lagi.
Itu sih lo boleh cek followernya, lo boleh cek itu brand nomor 1 di dunia metal.
Jadi kayak misalkan tim-tim papan bawah yang boleh pakai pemain naturalisasi.
Ada dua pesan yang ingin saya sampaikan.
Nanti kalau mau tiga mungkin saya rasa harus simulasi ini.
Awal ini di batas dan Cileunyi, Garut, kemudian Tasikmalaya sampai dengan Cilacap.
Rata-rata rumah tangga berpendapatan tinggi di New South Wales.
Dan dilakukan dengan tanpa adanya sengketa, dengan tetap kita mempedomi peraturan yang berlaku supaya berjalannya aman, Abang.
Pokoknya urusan digitalisasi teknologi.
Sudah bisa mengenal dunia kreativitas itu seperti apa.
ARC itu merupakan kayak komunitas student di UNSW.
Sedangkan kerupuknya berbahan terigu, bukan dari sagu.
Posisi satu sih kayaknya.
Adalah logo PON ke-20 Papua 2000.
Kemudian perharinya ini targetnya ada 600 stakeholder dari pukul 8 hingga pukul 12.30 siang.
Rekomendasi Kementerian Kesehatan soal asupan gula harian per orang per hari adalah sebanyak 10% dari total energi atau 50 gram per orang per hari.
Upaya melakukan konservasinya juga.
Karena kalau kita nggak konsumsi ke makanan sehat, minuman sehat dari sedari dini itu kayaknya nanti susah gitu kan ke depannya.
Tapi kalau mau diantar, produsen kerupuk menjualnya dengan harga 2 sampai 3 ribu rupiah tergantung lokasi pengiriman.
Padahal menurut Surya, pemilik tempat penitipan reptil ini tidak sedikit penyuka hewan.
Iya, anaknya kecil banget tuh gitu.
Andai-andai juga gitu kan.
Bahwa masyarakat pun sebenarnya tidak cukup percaya dengan institusi partai politik.
Tidak lama lagi kita akan berada di rumah perjanjian yang kekal itu.
Apakah Bu Dewi sendiri sudah menerima vaksin?
Karena lumba-lumba itu kan sebenarnya tooth whales gitu ya.
Tapi hingga sampai saat ini juga surat permohonan kami pun juga belum ada respon begitu.
Panennya apa? Ketika dia sudah lulus.
Negara sekarang kencangin semuanya ekspor mereka.
Dan tidak mampu mencukupi kebutuhan abah, anak, serta keenam cucunya.
Serta menindas sesama manusia atau alam.
Padahal PAN juga bagian dari koalisi pemerintah saat itu.
Latihannya mungkin dari lari, tiba-tiba dia tiarap.
Dan nanti tentunya apabila penelusuran ini sampai dengan ke penyidikan itu sudah selesai.
Setelah COVID kemarin itu.
Indonesia dan di Australia.
Jejak-jejak pembunuhan-pembunuhan satu sama lain itu.
Betul. Nah, ketika kemudian profesinya.
Sebenarnya presiden kita bisa bilang.
Ini juga mempunyai tanggung jawab yang diberikan pemerintah sebagai koordinator ya.
Peletakan batu pertama pada 17 Agustus 1946 atau satu tahun setelah peristiwa tersebut.
Ada 12 jenis resep yang kita singkat dan mudah.
Pesatnya perkembangan transportasi modern di Jakarta.
Gue sama sekali kayak orang nggak ada yang tahu gue.
Saya naik di bagian belakang.
Cawapres tertinggi itu Cak Imin.
Yang mau bekerja sama menaati tata tertib yang sudah kita sepakati bersama, Anggi ya. Betul.
1,5 tahun ya anak anak ini.
Digitalisasi pendidikan akan dapat terwujud jika ada dukungan dari berbagai pihak.
Bulu tangkis, dan sepak takraw.
Akhirnya pria pemulung tadi ini mengembalikan kaleng yang berisi gumpalan uang yang begitu banyak di dalamnya kepada sang janda.
Sejatinya rivalitas hanya 90 menit. Selebihnya.
Jika Permendag sudah direvisi dan tadi Anda menyebut 1-2 hari lagi akan menjadi undang-undang.
Dari 12 bersaudara, Mbah Sum satu-satunya yang meneruskan tradisi.
Dan semua warga bisa kembali ke rumahnya masing-masing.
Karena faktanya banyak juga yang menentang gerakan Zionisme ini.
dibanding wahana-wahana lain di objek wisata ini.
Kalau untuk pagi sahur biasanya sih saya sahur jam 3.30.
Emang backgroundnya Ko Deddy itu sebenarnya apa sih?
Katanya ini bisa ngecilin perut.
Ember ini lalu diberikan kepada Suratmi yang merupakan salah satu orang tua asuh nyamuk ini.
Yang menggambarkan perubahan peradaban.
Nah, apakah ada oknum yang memanfaatkan kebijakan subsidi dan juga menyebabkan subsidi pemerintah ini tidak tepat sasaran?
Ketika satu sekian meter diisi oleh beberapa orang.
Gunung Semeru. Karena ratusan rumah warga maksud saya, itu mengalami kerusakan akibat erupsi Gunung Semeru.
Lalu kita taruh dalam wadah seperti ini.
Tuhan membuat Sabat dari hari
Ini adalah kereta kencana yang ditarik menggunakan sepeda.
Pertumbuhan ekonomi kita masih tumbuh, masih jalan.
Karena demandnya kan sebenarnya di Eropa nggak terlalu banyak demand batu bara ya.
Berarti kan kakak tuh asli Jakarta kak atau asli mana kak?
Menghidupkan pola hidup sehat atau tidak?
Ya, saya kira ini HET kan bagian dari kebijakan pemerintah melalui Badan Pangan Nasional.
Nah, akhirnya mereka ambil keputusan untuk merger, namanya BBM CLS Knight.
Putranya ini juga meletakkan senjatanya untuk mengikuti Yesus.
Di masa lalu, serambi ini menjadi tempat untuk mengatur strategi melawan Belanda, termasuk pada Perang Jawa tahun 1825 hingga 18.
Jangan lupa follow dan subscribe.
Maria, wanita yang berusia 63 tahun ini adalah salah satu dari peserta pelatihan line dance.
Penginapan pertama di Sosrowijayan adalah Dewi Homestay.
Bagi individu non-religius dan penganut agama yang berbeda.
Luasnya biasanya kurang dari beberapa ratus meter persegi dan bahkan ada yang berukuran hanya 5 meter persegi.
Itu gimana Wi, waktu itu? Mungkin bisa ceritain kegalauan kamu terus sampai akhirnya bisa balik lagi ke badminton.
Polri akan melakukan pengawalan di jalur ini setiap 30 menit.
Semoga kita berharap umat muslim khususnya yang menjalankan ibadah puasa bisa secara khusyuk menjalankan ibadahnya.
Untuk memudahkan proses pindah memilih,
Tempat ini harga arang kualitas biasa dibanderol Rp2.000-Rp3.000 per kilogram.
Desainnya, terusnya beda lah sama yang lain gitu kan. Apalagi modelnya si kembar kan, Tania Lamia kan.
Semua bergantung pada cuaca dan perawatan yang dilakukan. Musim hujan.
Nah ini harus dibenahi segera.
1.500 dan 2.000.
Mohon betul-betul diperhatikan tingkat harga di tingkat usaha tani.
Idealnya kan pencegahan lebih baik daripada penyembuhan.
Jangan sampai terjadi kerumunan dan kemudian jangan terjadi mobilisasi serentak.
Berarti nanti ke depannya keluarga akan sedikit-sedikit memberikan informasi ke David terkait dengan kondisi ini? Ya.
Mungkin ada beberapa hal yang
Penggunaannya adalah untuk kepentingan republik ini sendiri.
Juga ini berbentuk K ataupun berbentuk K ya, artinya ada yang recovery cepat dan tapi juga ada yang recovery lambat.
Mungkin kita anggap Sumbawa itu agak jauh ya untuk dikunjungi.
Kedokteran setiap 3-4 tahun kan mau tidak mau berevolusi.
Tempat penitipan reptil di bilangan Jakarta Barat ini khusus menerima penitipan hewan peliharaan reptil saja.
Jadi nggak bisa beraktivitas, nggak bisa duduk, bahkan susah banget untuk duduk.
Itu udah otomatis dari sisi pendapatan pasti mereka akan naik.
Sebagai salah satu kurikulum di negara.
Nah, bagaimana keseimbangan itu dilakukan adalah merubah sebenarnya model-model pembangunan.
Dilansir dari ensiklopedijakarta.go.id, sebelum menjadi pusat kuliner, dahulu di Jalan Pecenongan terdapat toko buku dan penerbit G. Kolff Co. yang berdiri pada
Learn. So Iya.
Vice President Public Relation PT Kereta Api Indonesia Joni Martinus melalui sambungan virtual pada Minggu siang menyebut.
Jadi benar-benar gaji itu dia ngajarin saya untuk kita tuh bisa nabung lah intinya gitu.
Keputusan ini menyusul status Semeru yang kembali erupsi pada Kamis.
Bahkan volume air sudah mencapai atap rumah warga yang berada dekat bantaran Sungai Das Tandano.
Informasi data itu harus akurat.
Nonton pertandingan-pertandingan senior-senior gue.
Jadi menunya kita coba ganti-ganti gitu.
Di sana aku bingung mau ngapain. Aku udah mau berhenti badminton malah itu.
Supaya penentuan upah minimum itu memperhatikan beberapa indeks yang mungkin sebenarnya tidak berpihak pada buruh.
Lagi-lagi ini kuncinya adalah masyarakat yang berhak mendapatkan subsidi LPG 3 kg ini tidak diterapkan di lapangan dengan baik.
Fokus di produk-produk seperti itu. Itu yang pertama.
Alhamdulillah dari Kementerian Sosial juga membantu, dari Bapak PJ Gubernur Provinsi juga membantu.
Yang terutama dari ini unsur pariwisatanya.
Dimarahin, kok nggak ngelaporin ada warganya yang berprestasi gitu.
Siang. Bahkan ada.
Untuk belajar punya perilaku dan ucapan yang
Tentunya kita berharap agar nanti masyarakat yang mudik bisa kembali ke rumah masing-masing dengan selamat.
Bang Jo, ayah David pun mengomentari.
Dianggap sebagai presiden buruk. Tanggapan Greenpeace?
Agar mereka mau untuk menggunakan jasa mobil PT-PT ini.
Ya Mbak, karena kan dari segi banyak untuk warga di sini kan.
Walaupun pekerjaannya ini kadang ya kita harus di lapangan.
Dengan anggapan dapat memberikan pengaruh yang baik bagi tubuh.
ketua eir claire savage membuat pengumuman itu baru baru ini
Tapi juga menceritakan kembali aktivitas Gunung Merapi ini.
Bergerak di Kalimantan Tengah, bergerak di Kalimantan Timur, harga tanah melambung.
Awalnya mentah, telurnya berubah menjadi setengah matang saat tercampur bubur panas. Jika bubur
Nah, pakai Tinder dulu.
Akhirnya dia balas, enggak, dia nggak balas gue email.
Di mana ada pasal-pasal yang saling bertentangan.
Ketua Badan Pengawas Pemilu Rote Ndao, Dempsey Taulasik mengungkapkan.
Pertimbangannya sih yang nyaman dulu ya, setelah itu baru merek deh, sama harga, harganya cocok di kantong.
Perbaikan jalur sementara telah dilakukan sejumlah pekerja saat seluruh layanan kereta api dibatalkan akibat gempa bumi yang melanda.
Lalu menjadi tahun haji yang digadang-gadang ramah lansia, namun berbagai permasalahan masih terjadi.
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Edi Misero,
Because you can live in original.
Dan pemerintah daerah untuk bertindak segera.
Oke, kalau di Thailand THC-nya itu rendah begitu ya Pak ya?
Dan segera jawab doamu.
Jadi Bolkitnya sampai nangis.
Ia mengatakan indeks mempertimbangkan empat faktor.
Saya lagi sangat beruntung karena kemungkinan setelah selesai sekolah tahun 2000.
Jadi H-1, gue masih belum dapat jawaban apa-apa.
Kamer Mursalim, Arif Yunan, Banten.
Seberapa sulitnya untuk mengubah hal itu?
Karena saya sendiri di sini udah 3 tahun itu nggak pulang ke Indonesia.
Lebih dari 8 jam. Minimal tuh 8 jam.
Bahkan ada yang sampai 7.500 per kilonya untuk GKP.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Depok, Jawa Barat.
Raja Karangasem itu cukup pintar, cerdas.
Dan ini yang saya rasa mengkhawatirkan kalau deteksi awal ini tidak menakut-nakuti.
Tapi tentunya setelah pengkajian yang dilakukan oleh Badan POM bersama ITAGI dan juga organisasi profesi.
Sehingga tidak mengurangi nutrisi asli buah kelapa itu sendiri.
Dari hanya 3.000 jumlah UMKM ketika beliau menjabat.
Karena merupakan satu kesatuan gitu ya.
Itu gratis, tidak dipungut biaya sama sekali.
Tapi Mas Iman yakin 3 ya, nggak 2 Kayak Tiga dong. Ya.
Di mana ada saf antara perempuan dan juga laki-laki sama.
Berkaitan dengan aturan dan lain sebagainya.
Ia melihat kondisi pandemi di Indonesia saat ini sudah terkendali.
Wah, menarik sekali perbincangannya, sangat komprehensif, memberikan tips dan juga harapan ya buat kami.
Pangeran, kira-kira gimmick apa yang sudah dipersiapkan oleh Pak Mahfud?
Oke, kedua nih statement kedua.
Vaksinasi. Terima kasih banyak, Pak Windu.
Bahwa dalam pola hidup sehat, kita emang harus terus untuk mengingat penguasaan diri.
Terima kasih CNN Indonesia udah diundang.
Oke, Mas Reza, pelaku kabarnya akan dijerat dengan pasal berlapis.
Harga mangut beong bervariasi tergantung besar kecilnya ukuran.
Tadi Anda katakan ke bidang investasi properti ataupun juga dengan pembangunan pembangunan infrastruktur malah yang ada jadi boncos.
Lebih ekstra keras latihannya gitu.
Satu, ya, bahwa kemungkinan besarnya, nanti ini masih dalam penelusuran.
Sejauh ini belum ada informasi lebih detail dari Wasekjen MUI tersebut.
Sedangkan satu buah roaster berwarna putih atau merah dijual dengan kisaran harga Rp14.000 hingga Rp19.000.
Dibukakan jalan ya buat sama Coach Gibi ya.
Supaya kita bisa merelasikan.
Untuk bantuan sosial Kementerian Sosial di sejumlah daerah.
Zamannya NBL dulu katanya emang sisi entertainmentnya lebih oke katanya dibanding IBL sekarang nih, Kak.
Dan kita punya alternatif gitu ya.
Karena anak-anak itu bukan kayu gelondongan yang harus digergaji, bukan.
Menurut Dila paling apa ya?
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Baik, Pak, saya mau ke Pak Aji terlebih dahulu.
Jadi sebenarnya anak muda ini juga punya jatah untuk memiliki gaya hidup.
Jadi terlebih ketika ada upacara-upacara keagamaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dari sesar-sesar yang sudah terpetakan itu.
Itu punya sumber sendiri sendiri dan punya pembangkitnya sendiri sendiri.
Ya, alat swab antigen yang digunakan itu sebenarnya disposable.
Oke, kita masih terbesar ya secara volume begitu ya. Masih terbesar volume.
Jaslyn terpesona. Dia mulai mendengarkan setiap hari.
Karena tumbuh pekerjaan-pekerjaan yang membutuhkan keahlian-keahlian.
Menjadi konten kreator sebagai profesinya.
Letusan ini diyakini telah menyebabkan gangguan iklim di dunia.
Cuman akhirnya ternyata di kemarin.
Dan saya jamin wasit-wasit yang kemarin.
Dan tidak hanya menelan 7 korban jiwa.
Jadi tidak ada konsep yang original.
Makanya bisa kita pakai untuk harga yang ringan tapi syaratnya.
Juga bukan dari keju yang biasa kita konsumsi.
Terus diameter juga membesar.
Yaitu olahraga semacam kasti yang memakai bola kecil dengan pemukul yang dimainkan secara beregu.
Satu lagi adalah beras hitam.
Malah tadi bukan cobek, jadi mangkuk bakso.
Diberikan kebebasan untuk mengikuti kegiatan.
Bukan untuk kemudian memangkas lemak perut.
Masalah kesehatan di Indonesia adalah kurangnya dokter.
Kemudian pembiaran atau kewajaran terhadap pembagian program pemerintah, misalnya bansos yang ditakutkan nanti di pilkada lebih marak lagi terjadi gitu.
Begitu juga penerimaan negara bukan pajak atau PNBP lainnya.
Kalau bicara masih bisa bertahan cari duit dari streetball untuk ke depannya.
Kang ancase kanggo pengeling-eling.
Hal ini semakin membuat sejumlah pihak menilai bahwa apakah benar-benar memang Indonesia saat ini dalam kondisi darurat keamanan siber.
Sayuran yang segar bercampur dengan bumbu kacang yang manis dan cabai rawit yang pedas.
Dengan melonjaknya harga sewa melebihi pertumbuhan pendapatan.
Eskalasi atas ketegangan yang berlangsung beberapa hari terakhir.
Tiap stasiun memiliki 6 sampai 12 docking.
Yang disusun oleh Joseph Saudi dan Madina Jafari untuk SBS News.
Kemudian kalau Pfizer itu adalah mRNA ya yang digunakan ya.
university of melbourne memperluankan penelitian tersebut untuk mencari penelitian tersebut
Di Atambua yang kita buka.
Setelah dibalik tadi jadi seperti ini.
Ini karena anget, terus empuk juga.
Lebih dahulu kita akan mendengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Kalau sekarang cuma berapa, tinggal berapa itu.
Selain ragam kuliner yang ditawarkan di buffet,
Supaya nggak bosen gitu ya, isinya telur aja atau ayam. Nah, sekali-sekali bisa ditambahin seafood.
Awal mula Ibu terkena diabetes itu kapan?
Ya, saya memang melihat apa respon dari masyarakat termasuk para pejabat negara.
So that's where these new pocket parks that can be inserted within an existing street by
Dan dari hasil debat yang pertama, yang leading belum terlalu menggembirakan.
Oke, tapi untuk akurasinya sendiri.
Tiap hari kita ada aja satu, satu, dua, tiga mau mati anakannya.
Supaya tidak terlalu banyak cawe cawe dalam pilpres.
Nanti nambah satu dua putaran kamu bisa keluar ke samping.

Itu betul betul kemudian harus dijadikan sebagai pijakan yang sangat sangat penting.
Ya nggak banyak pemain.
Lalu bagaimana sebenarnya proses pembuatan music scoring ini?
Terus hotel restoran tutup juga, nah online ini menjadi solusi luar biasa.
Apakah kemudian saran apa yang ingin diajukan oleh Pak Ujang ini terhadap pemerintah terkait dengan hal ini?
Dikasih kualitas lah kalau sama Pak Joni. Oh.
Yang terdiri dari banyak pegunungan.
Konsumsi gula dapat diimbangi dengan makan serat yang cukup.
75-an. Oh, bisa nih kebetulan. Aku lagi nyari.
Dan kalau dibangun kereta cepat, nanti kan itu mau tidak mau.
Permainan ini biasa diadakan di taman-taman kota atau tanah lapang.
Serta tradisi budaya yang tidak terkait dengan agama.
Karena setelah Uni Soviet runtuh kan.
Cuma untuk fokus saya sekarang tuh ya saya pengen berlatih yang terbaik, kasih kemampuan saya yang terbaik biar bisa jadi ini motivasi aja untuk mereka.
Undang-Undang Nomor 27 Nomor 11 Tahun 2008 terkait Undang-Undang ITE ini tentunya ini yang paling.
Dan instansi asosiasi terkait untuk melakukan kontrol dan pengawasan.
Kita harus mampu untuk merawat, memelihara, memiliki.
Berkat tekad yang kuat, ia bisa melalui SMP dan SMA hanya 4 tahun.
Bekerja dengan mereka supaya.
Mari kita sambut si Raja Streetball, anak West Bandit, Rio Disi.
Ada musuh yang sama, ada pemicu yang sama biasanya di situ.
Awalnya bakpia Pathuk mempunyai merek yang merupakan nomor rumah pembuatnya.
Emang kalau, nah kan kita belum punya, kalau misalnya anak-anak kecil yang mau baru mulai latihan, kan belum ada senjata, belum punya apa-apa, itu gimana? Iya. Dikasih pinjam dulu atau gimana, Mas? Nah,
Sudah 2 bulan ini, Deo berada di pertapaan Rawaseneng.
Tapi kalau angka konsumsi beras yang real dikonsumsi.
Tetapi mereka mendapatkan dan menempati tenda-tenda yang dimiliki oleh jamaah haji reguler.
Yang selalu apa namanya?
Apakah tidak boleh bersahabat dengan orang-orang yang di Jakarta sana?
Jawaban para warga barusan, sebenarnya ada hal-hal yang lebih berharga selain sekedar perasaan senang.
Bahwa Anda akan dibuat putih seperti salju.
Beda dengan misalnya bahan kimia digunakan untuk
Animator-animator dalam negeri perlu konsisten berkarya, jeli melihat peluang, serta didukung dengan investasi material yang tidak sedikit.
Hingga kini, ia telah meraup keuntungan hingga belasan juta rupiah.
Dan memang yang membekas banget sebenarnya sih Olimpik 2012 lah.
A record for that event, and 3.9% over the same period last year. So it shows.
Tapi yang paling penting adalah karena iklim, fenomena iklim yang ada.
Sebetulnya nanti kita coba lihat di dokumen-dokumen misalnya.
Stadion yang baru akan menjadi contoh standar stadion yang baik.
Ya, itu tadi sedikit ngobrol-ngobrol saya dengan Om Jupri bersama Muhammad.
Tentang keterhubungan manusia dan alam di
Pak Gubernur juga nanti barangkali bisa menginisiasi.
Tapi ada satu yang kita juga pernah tagging gitu ya sampai ke Maladewa.
Jadi melihat konflik Rusia Ukraina yang bahkan di luar prediksi yang berkelanjutan ya.
Jangan nggak menutup kacamata kita.
Yang dalam kategori apa namanya kategori yang harus mendapatkan seperti umur, jadi berdasarkan umur.
Jadi artinya dosis yang protektif itu kan setelah dosis kedua.
Dapat mengakibatkan perubahan komposisi dari flora normal usus.
Suhu udara yang dingin membuat kelenturan tubuh lebih rendah, sehingga resiko cedera lebih tinggi.
Tapi Owi sendiri sebetulnya latihan badminton masih sering selama 3 tahun ini buat jaga kondisi?
Dan juga menyalip atau overtaking.
Yang pertama ancaman apa namanya?
dari pemerintah negara dan dari pemerintah negara
Nah, kemudian tentang rest area, di rest area ini ada potensi keramaian itu di 23 lokasi.
Aku kenal Rohan sejak yang 2018.
Akan dibuka pada jam 5.30 sore hingga 10 malam.
Dan memang Mas Reza harus diketahui bahwa jumlah jemaah haji tahun ini.
Yang satu lagi adalah peraturan Menteri Keuangan untuk pendanaannya.
Sama sekali nggak ngerti, nggak tahu, nggak kenal siapa-siapa juga gitu kan.
Letakkan pada alas bambu dengan cepat agar kerupuk mie kuning berbentuk bulat sempurna.
Apakah memang seperti ini untuk seluruh jenis motor?
Ini dia warung Ubi Ibu.
Pras belakangan telah mampu membuka kesempatan kolega tim basketnya.
Agar melakukan isolasi mandiri selama 5 hari ini dibuat.
Mempunyai satu komitmen baru kita lakukan.
Almas sendiri saat ini sudah menyelesaikan perkuliahannya.
Berarti emang masuk di IPK itu karena emang udah ngeliatnya udah.
Ya, terima kasih, selamat malam. Ya.
Kawasan ini terkena dampak ekstrim akibat fenomena El Nino yang menerpa Indonesia sejak Juni lalu.
Kecuali dari sertifikat yang kami siapkan.
Lebih suka berkreasi, ini dia salah satu kegiatan baru di Taman Mini Indonesia.
Untuk menyadari potensi bencana di wilayahnya.
Polres Pemalang, Jawa Tengah membuka pelatihan atau kursus gratis bagi para pemohon SIM.
Bukan hanya mengejar siapa sosok Bjorka, mengungkap siapa menangkap.
Saya rasa betul-betul besok itu tergantung pada situasi.
Karena memang dari organisasi-organisasi Indonesia yang ada di sini juga nanti untuk Lebaran.
Ya, timnya bagus, manajemennya bagus, fasilitasnya bagus. Ya benar-benar dikemas dengan profesional lah timnya.
Kalau persiapannya, makanya saya menyiapkan produk yang bisa dibuat dengan cepat.
Pada saat seseorang tersebut atau anak muda tersebut melakukan pengeluaran di atas dari pemasukannya.
Sejak duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar pada zaman Jepang.
Dari bahan baku utama yang digunakan.
Gue 18 nih tahun ini. Oh, 18 ya?
Dilangsungkan secara tertutup dan kami pun awak media tidak diperbolehkan untuk mendekat ke ruangan yang terdekat.
Ini harga ini yang penting, Pak.
Ya, ada pengusaha mau berusaha izinnya tidak mudah di berbagai level.
But increasingly we're finding a number of these suburbs that
Kalau panen musim dadu ini terganggu, sudah lupakan yang namanya ekspor beras dan lain sebagainya.
Kita tidak memakai bahan-bahan kimia ya.
Dan sampai saat ini sekali lagi belum ada partai politik pun yang mengajukan secara resmi.
Jadi secara kualitas juga film-film yang
memberikan ruang publik yang baru yang tidak ada saat ini
Supaya kamu mengikuti jejaknya.
Tapi mulai 2 Desember nanti.
Bener bener ya harus perkuat koneksi.
Sampai kemarin ada peristiwa ini, rame dibuat itu.
Untuk mengantisipasi hal ini, Kementerian BUMN telah melakukan benchmarking dengan Singapura dan Kanada.
Berikut ini adalah sebuah wawancara yang cukup menarik mengenai World Peace Workshop yang akan disajikan oleh Ibu Sri Din berbincang-bincang dengan Mark Anthony sebagai pengurus dari World Peace Workshop.
Tawaran itu dari Satria Muda 2014.
Kau Bapa.
Jadi nggak kenapa-napa, cuman HP-nya aja yang udah rusak.
Pemain paling tinggi buat jadi posisi 5 kan.
Sehingga dia rasa jengkel banget kepada dirinya, pada keluarganya, kepada siapa mungkin yang berinteraksi dengan dia.
Dan Raja Ampat ini memang indah sekali ya, di mana kita bisa menikmati
Terus kita ke belakangnya juga lancar.
Ya dikhawatirkan ada dana-dana dari luar yang masuk ke
Dan Warilla dan Sans Souci di New South Wales.
Artinya mereka ada kaget gitu.
Contohnya kue nastar, camilan yang wajib ada untuk hidangan tamu yang datang.
Hidup. Rasanya jadi yang tadinya keinginan menjadi kebutuhan, yang tadinya hasrat jadi keinginan.
Oh, itu tahun berapa tadi kok? 2016. 2015 2016.
Petani agar petani itu naik level sejahtera gitu. Bagaimana segala macam permasalahan yang ada di bidang.
Untuk menjaga stamina dalam berkendara.
Anda boleh mengganti mesin cuci tersebut.
Itu adalah salah satu hal yang sangat menjadi perhatian netizen di seluruh dunia dan setiap pemilih tiba.
Karena sekarang ya harus ada keseimbangan antara idealisme dan sustainability.
Atau tempat ini disebut juga sebagai hotel hewan.
Yaitu dia menunjukkan vaksinasi atau tes COVID negatif 24 jam sebelum boarding.
Yang ada kalau kita gombyos keringetan dia dehidrasi itu.
Yang mana salah satu ciri khasnya adalah ramah bagi para pejalan kaki.
Agar tidak melakukan aktivitas apa pun di radius 13 km.
Karena waktu dia baru masih dapat perak.
Jadi bayangin untuk balik lagi ke kotanya.
Juga dengan Sister Flo yang tergabung.
Tidak melakukan dine in di restoran.
Being quite compact in that they're sort of easy to get from your house to local shops or parks or other services.
Ya, ini kan sudah menjadi masukan juga ya.
Di mana 77,7 persennya disebabkan karena katarak.
Jika ini dilakukan untuk melakukan verifikasi konten.
Menurut kakak kan.
Sehingga masyarakat dari rumah berangkat ini sudah menggunakan transportasi umum.
Nah, kondisi begitu langsung pasiennya, orang tersebut kalau kita menemukan di jalan misalnya.
Itu yang kemudian akan kemudian memantik yang disebut dengan symbolic convergence tadi.
Terutama tentu yang memiliki perbedaan yang cukup mendasar dalam konteks cara pandang kebangsaan.
Hari ini episode ke-8 berarti ya.
Oh, ternyata streetball bukan trik.
Kayak aduh, gue belum bayar ini gitu.
Untuk mencari tahu tarikan ke atasnya.
Ketika tebu dipanen, banyak ditemukan lebah yang mengumpulkan nektar yang menetes dari batang bambu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Orang kan beda cara melihatnya, Bung Pipa, ya kan.
Hal-hal itu yang kita anjurkan kepada pasien.
Mulai dari kalangan biasa hingga pejabat tinggi.
Seperti biasanya tim dari ART yang the whole Student Association.
Kita akan mencampurkan susu coklat yang tadi kita sudah lelehkan.
Dengan harga 5.400 petani kita.
Oleh karena itu tadi derajat dari apa namanya tertinggi dari seorang politisi itu seorang negarawan.
Itu momen yang kayaknya nggak akan terlupakan karena bukan buat aku pribadi, buat satu Indonesia gitu.
Jadi kalau saya melihat masih, ya masih timpang lah gitu.
Mereka sudah bicara mengenai manusia pakai hati.
Selamat pagi Mas Yudi dan para pemirsa CNN.
Tapi untuk yang spesifik ke yang untuk anak-anak ini saya buat sendiri supaya anak-anak lebih mengerti.
Yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus.
Di jalur Gaza menjadi tameng dan markas bagi Hamas.
Sayangnya, geliat itu tak bertahan lama.
Sekitar 3 jam di tenggara Perth.
Pada agenda hari ini, tadi Mahkamah Konstitusi mengundang tiga pihak.
Apakah ada yang kemudian tersimpan dan terpendam gitu ya dari korban KDRT? Tentunya ada.
Jadi punya lumayan banyak waktu senggang.
Data yang kita lihat secara global itu mereka bisa hidup sampai umur 80 tahun.
Itu bisa kira-kira achieve pada tahun 2020?
Ke Pak Aji terlebih dahulu.
Kita larang karena kan khawatir juga, kita takut.
Tapi kalau misalnya oknum politisi, apakah itu di partai, apakah itu di luar partai politik.
Nah, kalau kondisi atau situasi.
Terus ada juga yang penting untuk dikemukakan.
Pelatih memanggil pemain berdasarkan personal ini berarti nggak profesional.
Ada beberapa barang yang dikirim ke Jakarta dan harus dibongkar terlebih dahulu.
Biayanya luar biasa, benar nggak Mas Ahaye? Ya.
Dari Sukabumi, ayo kita ke Bandung.
Wasitnya sih nggak tahu mungkin kan.
Salah satunya siapa ya? Gue nggak.
Maka pabrikan harus memperbaiki security system dengan siklus yang dilakukan terus-menerus.
Mulai dari kepala desa hingga anggota DPR dan gubernur.
Makin parah lagi setelah.
Apa yang menarik di saat dolar menguat, kemudian bagaimana masyarakat memilih?
Nggak ada kepikiran buat main di Bangka Belitung lagi tuh kok?
Termasuk juga dengan Kementerian Agama.
Is. That could be NCAA D3, it could be Division
Banyak yang nanya juga kok nitip pertanyaan ke Abu sama Vincent.
Karena kita bisa ada dari great white sampai ada thresher shark, ada banded cat shark.
Tadi Mas Iman nyebut-nyebut soal survei gitu.
Salah satu penjual jalangkote legendaris di Kota Makassar adalah Jalangkote.
Kalau gue sih kalau udah ngomong gitu udah santai aja.
Katanya resolusi-resolusi Dewan Keamanan PBB itu legally binding.
Kita balik itu waktu itu habis game terakhir tuh yang mati-matian sama Bali United. Itu habis itu nggak lama kita sore kita udah jalan balik. Hmm.
Dari Boyolali gitu kan. Produk.
Usia berapa sih anaknya? 15.
Jika baterai sudah rusak, maka akan semakin besar pula kemungkinannya untuk terjadi letupan.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jadi kalau saya ditanya apa yang harus kita lakukan.
It's addictive, right? You just try to keep Yes.
Ini cukup menarik nih. Cuma.
Tapi pemerintah gagal menurunkan harga beras.
Kekurangan kalian itu bukan sesuatu yang harus menjadi malu gitu.
Menu ini jadi menu nasi populer selain tutuk oncom.
Keduanya langsung mengakui perbuatannya karena tertangkap basah.
Jadi memang kesediaan kita dalam iman untuk kedatangan Yesus kedua kali.
Sehingga bagi ibu yang mempunyai anak bisa ada tempatnya.
Tetapi kami yakin bahwa Indonesia bukan penyumbang kematian tertinggi untuk anak-anak.
Atau memiliki yang namanya aileron.
Menurut saya itu tidak tepat sama sekali.
Mulai dari bubur polos, bubur usus kriuk, serta bubur ayam Hainan.
Pak Gatot, ini ada sejumlah donasi.
Mencari petunjuk tentang nanti keberhasilan.
Berpengaruh langsungnya pada siapa? Investor.
Sebagai pejuang gerilya, Antonio dan istrinya telah menyaksikan beberapa pertempuran sengit.
Jadi dari sekarang harus disampaikan.
Di fase-fase selanjutnya di playoff sih.
Nah, tapi argumen politis ini kalau dilihat dari sudut pandang etik.
Banyak learning loss yang dampaknya permanen.
Apakah kita perlu memberikan tanggal pasti ya?
Yang duduk di atas tahta itu.

Ya Pak, kita langsung saja ke topik utama kami hari ini.
Menurutnya, bermain game di PC memberikan pengalaman berbeda dibandingkan bermain game di smartphone.
Untuk membahasnya sudah bersama kami ada dua narasumber.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Tapi jujur ya, kalau ini sebelum kita memulai perbincangan ini, kalau Loren ngomong gini tuh.
Kalau kita di operasional berarti dari botol jus.
Survei bulanan AP2TI yang agak sedikit berbeda dengan survei BPS.
Akan ada pembelajaran dan pendewasaan.
Ruas tol Cipali merupakan yang terpanjang kedua di ruas utama tol Trans Jawa setelah ruas Probolinggo Banyuwangi dengan panjang 164 km.
Awalnya 8 tahun berjualan di Jakarta.
Ini karena tingkat kepercayaan terhadap rumah sakit itu rendah.
Nah, itu yang kita tunjukkan ke restoran tuh.
Bu Menteri, ini bagaimana posisi kita sih sebenarnya di
Di antaranya fenomena iklim El Nino, di mana terjadi pemanasan suhu muka laut di Samudra Pasifik bagian tengah.
Merilis tentang daftar 50 makanan olahan laut terenak di dunia.
SM masih lawan Bumi Borneo besok di game.
Dengan siapa dan bagaimana kita beribadah.
Ada soal dugaan misalkan ditutup-tutupi, mirip dengan kasus Yosua di tahun lalu begitu.
Dan bukan hanya korban saja.
Berlatih dengan kerja keras mereka ya.
Pak Toto, ini kalau siapa saja boleh datang kata Anda tadi.
Oleh karena itu, apabila kebutuhan beras nasional bertambah tanpa diikuti peningkatan produksi, maka impor beras pun berpotensi meningkat.
Yang saya hormati Gubernur Bank Indonesia.
Kemudian dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Jadi berdasarkan judulnya itu.
Atau kalau memang uangnya agak banyak, ya bisa aja dia menyesuaikan.
Kebetulan pengen comeback sih.
Karena mereka terus bebas semua.
That's been available to us.
Di JIS itu ada kereta, tapi keretanya kereta.
Jika kemarin Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ini sudah datang begitu ya meninjau langsung.
Mulai pengecatan gapura Kyakya, pemasangan lampion, penambahan lampu penerangan jalan,
Namun masyarakat pribumi dan kelompok non-biner adalah yang paling terkena dampaknya.
Udah banyak orang juga yang tahu Ko Deddy tiap.
Yang acapkali bepergian baik untuk liburan ataupun urusan bisnis.

Tidak akan banyak mengkritik tapi melanjutkan gitu.
Pembelian sekarang saja, harapan kita ke depan.
Kalau sebelumnya kita bersama Kementerian Perdagangan melakukan stabilisasi harga di hilir.
Jam. Helikopter yang mereka tumpangi mendarat darurat di area Bukit Tamiya, Kerinci, Jambi.
Pickleball dimainkan di arena yang ukurannya sama dengan lapangan bulu tangkis dan terbagi dalam dua area.
Terjadi pada 25 Januari hingga 27 Januari 2022.
Bicara pangan, ya tentunya ada yang namanya neraca pangan.
Jadi simbol barat, simbol kaya, selatan pribumi.
Hingga kini menjadi 6,9% saja di tahun 2000.
Oke, Oke, Mbak Ita, bagaimana dengan matinya listrik ya? Itu Mbak.
Kita kan belum pernah ngobrol sama Ko Loren juga ya.
Atau kunjungi teman yang sedang sakit.
Yang di mana contoh nelayan.
Yang dari berdasarkan ahli kami menyatakan itu tidak bergantung dari jenis di negara mana.
Yang belum nentuin home base nya di mana.
Jadi kita latihan bareng semua dari nol.
jadi karena pihaknya panik saat itu melihat adanya lezakan di situ kebaran api yang dia
Dan akhirnya pengawasan itu lebih bersifat memperbaiki sehingga akan jauh lebih berdampak baik terhadap program masyarakat yang akan datang.
Always at least 8. It's crazy. Oke.
Yang menopang sektor industri animasi itu adalah sektor lisensi karakter tadi.
Tinggi menara mencapai 17 meter yang melambangkan jumlah rokaat dalam sholat fardu lima waktu yang dikerjakan oleh umat muslim.
Kita sudah mempelajari bersama empat perintah pertama.
Lo nonton balap pengen jadi pembalap normal gitu ya.
Model bangunan yang tidak biasa ini tidak disia-siakan.
Gagasan dirancang, agenda ditawarkan.
Who individually might be of low socioeconomic status, but
Misalnya kayak ada lulusan engineering gitu.
Dengan komposisi yang seperti ini.
Itu mendukung dengan adanya.
Yang sudah disalin oleh Pak Niko dalam bahasa Indonesia.
Terkait dengan produk produk pornografi yang telah beredar.
Tapi pembelian dari jet-jet dari Perancis ini.
No, saya nggak sebut seperti itu.
Menang. Jadi kita nggak perlu apa namanya tambah mengedonkan anak kan. Kita harus memberi.
Fase bulan purnama yang mempengaruhi kondisi pasang surut air laut tersebut.
Yang melanggar hak kebebasan berekspresi.
Kenapa nggak kita coba satu minggu setelah itu ya?
Walau tidak mengeluarkan nira, namun daun tebu tidak dibuang begitu saja.
Umat Islam yang menuju masjid terdekat pun datang dengan berjalan kaki.
Nah, cuma Bank Indonesia menghimbau katanya suku bunga tabungan di suku bunga simpanan di perbankan boleh naik.
Kemudian kalau tadi Pertamina itu mengatasinya dengan operasi pasar, itu memang akan menyelesaikan masalah jangka pendek.
Saya mau itu tuh kita terapkan ke papalele ikan.
Nah, itu juga karena lawannya juga yang.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Andromeda Mercury masih memandu debat kelima calon presiden pemilu tahun 2000.
Durasi perjalanan lebih singkat dan biaya yang dikeluarkan lebih murah dibandingkan perjalanan darat.
Mempunyai dampak positif bagi industri pariwisata.
Akan Bansos Plus itu plus pengiriman data, penerimaan diperbaiki, layanan juga diperbaiki, nominalnya juga diperbaiki. BLT tambahan untuk lansia dari 200 menjadi 300, disabilitas dari 200 menjadi 300, dan lain-lain gitu ya.
Di Desa Ngemplak, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Selamat sore Nur Hadi, kita ingin mengetahui bagaimana status Gunung Semeru saat ini.
Haji Abdurrahman atau dikenal dengan Balok Sakti adalah salah satu prajurit asal Lombok yang dibawa Raja Puri Karangasem pada akhir abad ke-16.
Selasa pagi, Balai Kota Cirebon digegerkan oleh ratusan burung pipit yang tiba-tiba berjatuhan dan mati mendadak di bawah pepohonan di sekitaran area parkir.
Lebih safety pakai ini karena kalau langsung ke bodi kemungkinan akan di bodinya itu beban. Beban gitu. Iya.
Sampai pukul 24 waktu Indonesia bagian Barat di wilayah Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kehidupan sehari-hari warga Dusun Kecicang Islam adalah sebagai petani dan pedagang.
Jadi mereka datang-datang ke paddock, mereka ketemu pembalap, mereka ngomong sama mekanik-mekanik.
Tapi kalau di total ada berapa sekarang yang memang sudah?
Gunung Tambora, dan di sini Teluk.
Keduanya dapat menyebabkan kematian.
Kemudian bereksperimen dengan skenario bermain dalam dua pertandingan kita kan beda cara mainnya.
Hewan peliharaan sudah seperti keluarga sendiri bagi pecinta hewan.
Dan mematuhi protokol kesehatan. Nah, ini yang sebenarnya sebagai sinyal juga buat kita bahwa
Adik kandung. Nggak tahu dia suka apa.
Sebelumnya, 8 penumpang helikopter sudah mendapat logistik dari tim evakuasi.
Metode lainnya adalah botox atau botulinum toksin.
Tapi kan dia mulainya juga bukan pas 40 tahun dia baru mulai, encok tuh badan.
Sering, sering, tapi nggak sering banget lah.
Terkait dengan masa yang panjang ini.
Meski menelan kekalahan, Indonesia masih berkesempatan meraih tiket ke Olimpiade Paris di perebutan tempat ketiga menghadapi antara Irak atau Jepang.
Dalam masa sekarang sih udah 2 tahun yang terakhir ya, sejak 2020 di WFH kan.
Terlebih saat proses mengembangkan ragi pada adonan.
Bagaimana situasi terkini yang ada di depan kantor Majelis Ulama Indonesia di Jalan Proklamasi pada hari ini.
Pak, ini kan katanya rame buat oleh-oleh.
Oleh Yayasan Batik Indonesia pada 2021 di Jakarta.
Ya lu misal usaha, misalnya lu pakai bisa Netflix nggak bisa. Iya, iya.
Kalau udah cinta emang susah ya buat cari gantinya.
Di mana aja dimintain foto.
Barongsai dimainkan oleh dua orang.
But basketball ada sih, tapi gak, it's not very popular. So.
Satu ember bisa berisi 20-25 kg kepala udang.
Semoga majelis hakim yang terhormat dapat berlaku dengan seadil-adilnya.
Saking banyaknya pilihan, warga pun antusias untuk datang ke festival kuliner unik ini.
Kayaknya sih ngelihat di suratnya, sebenarnya Sultan kurang tahu sih.
Yang mungkin terjadi di kalangan level generasi Z yang mahasiswa.
Mengurangi emisi gas rumah kaca untuk menjaga iklim jangan melebihi 2 derajat kan.
Sampai saat terjadi serangan Hamas.
Meskipun dianggap terlambat, apakah ini strategi tepat untuk meraup simpati?
Apalagi kalau kita bisa memanfaatkan peluang yang sekecil apa pun bisa menjadi.
Menurut Institut Kesehatan dan Kesejahteraan Australia, sebanyak 75% orang dewasa Australia pernah mengalami trauma dalam hidup mereka.
Jadi emang kesadaran masing-masing aja mungkin, Mbak.
Ya, juga membantu mereka.
Tidak berada di atas harga eceran tertinggi.
Antar ininya, terus banyak yang ngefans sama anak basket, nah gara-gara itu kan.
Dibilang udah bubar sementara bubar gitu ya.
Saat tiba di kawasan pasar tradisional ini,
Kalau dari PSSI sendiri, sebenarnya output apa sih yang diharapkan dari pertandingan antara Indonesia melawan Argentina ini?
Bakpia pertama kali dibawa imigran Cina dari Wonogiri, Jawa Tengah ke Yogyakarta.
Mereka ingin menuruti hukumnya.
Kemudian juga ada biaya-biaya untuk pindahannya.
Jadi nah, tadi muncul jam dan waktu.
Oh, jadi maksudnya secara peraturan mereka lebih strict gitu ya?
Ruslan kayaknya kalau di tim emang jadi ini ya.
Agar memiliki aroma yang harum, Anda bisa menambahkan daun kemangi ke dalam olahan sayur bobor.
Namun laporan yang dihasilkan oleh analis global.
Suasana di dalam gerbong sepi penumpang.
Tapi saya meyakini tentu TNI Angkatan Udara dan Kementerian Pertahanan.
Kalaulah dari kepolisian sudah tegas mengatakan akan menindaklanjuti ini.
Jadi tetap kita tidak akan bisa mendengar pembicaraannya.
Itu masih di Kecamatan Muara Enim, Kecamatan Sungai Rotan.
Ke karirnya Widi mungkin ya.
Baik, kebetulan kami juga di tempat saya bekerja itu di ZAP Finance.
Itu senjata Walther, Om, mereknya, Om.
Nah, jadi ketersediaan sangat dipengaruhi oleh masa panen yang saat ini berlangsung.
Orang kemudian tahu bahwa.
Hingga peringatan Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia tiba.
Ada beberapa tips yang bisa dilakukan ketika meninggalkan rumah saat mudik.
Terima kasih Mas Heru.
Oke, waktunya panen di kolam utama.
Dengan kata lain, mereka memilih atau mengincar calon korban bukan dengan cara yang acak.
Paslon Anda dan paslon 1 kan masih tertinggal dari paslon 2 ya.
Sekali lagi saya minta maaf kepada korban dan kepada teman-teman saya yang telah saya rugikan atau video yang saya buat itu meresahkan.
Kelima provinsi tersebut adalah provinsi yang paling banyak dikunjungi.
Warm and very dry. We did see more wet.
Industri pariwisata di dunia berkontribusi sebesar 5
Ya tentunya itu kan kembali ya, itu kan ada di platformnya sendiri yang betul-betul tahu atau di brandnya.
Dari debat perdana kemarin yang bisa kita lihat bahwa Mas Ganjar dan juga Mas Anies ini terkesan mengeroyok Pak Prabowo.
Karena di line dance itu lebih fun ya, lebih santai, ya olahraga cantik.
Baca yang lebih kuat, lebih kuat, lebih kuat begitu.
Atau yang lebih hangat lagi nih tentang perpindahan pemain nih.
Pasal nomor 32 tahun 2000.
Dan usahakan untuk selalu sahur mendekati
Maka memang KUHP saja sudah memadai.
Kuliner-kuliner tradisional ini pun menjadi bukti di masyarakat.
Kenapa Coach Sintayong mengambil pemain-pemain yang 22 saat ini gitu.
Seperti misalnya kalau musim panas.
Dialah Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa.
McKinsey and Company pada tahun 2012.
Yang tentu sudah dijalankan oleh Mas Gibran juga di Solo.
Karena semua itu kan udah.
Satu irit bensin, yang kedua juga udah istilahnya istirahat kan sekalian biar dinginin mesin gitu.
Memang tidak bisa dihindari hal ini.
Konsumsi masyarakat cukup-cukup saja tergantikan oleh bahan makanan berbahan baku gandum.
Maka akan mengalami lonjakan di fase pertama menjelang Natal.
Masukin putar-putar biar matangnya merata.
kedua kemudian kemudian kemudian
Jadi aplikasi gue ke clothing, desain itu sama ke sosial media.
Gubernur Jenderal Hindia Belanda saat itu.
Safira tampak asik berburu foto di Transmart Cilandak, Jakarta Selatan Minggu siang.
Nilainya sekitar 1,6 dan itu disetorkan ke kas daerah.
Mampu menurunkan kolesterol LDL, ya, menurunkan tekanan darah.
Kalau ini masih kadang-kadang walaupun max nya nggak pernah turun dari satu ya gitu.
Ini kita ngobrol lah dari awal karir lu lah.
Scripts make a lot of sense if you're going to your doctor and seeing.
Targetnya, proses pemeliharaan besar lapangan Stadion Utama GBK ini akan selesai di akhir tahun.
Memang APBD-nya berat, memang jalannya rusak betul.
Nah, Mevri, ini memang ada banyak sekali sebenarnya atlet yang bertanding dan dua nama yang lagi bertanding.
Walaupun secara ya sebagai warga Indonesia saya ingin timnas minimal draw.
Koleksi manuskrip kuno bertuliskan huruf Arab peninggalan dari Mbah Dalem Arif Muhammad menjadi salah satu bukti.
Dia membawa dan mendampingi perusahaan PT SBH dan CVGen yang melakukan kerjasama dengan pihak kampus.
Tadi khusus untuk pembelian tiket ataupun loket dan juga tap area.

Rabu, bencana alam itu terjadi menyusul hujan dengan intensitas sedang hingga deras yang
Yakni di Pemongan, Denpasar, dan Legian, Kabupaten Badung oleh petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Imigrasi.
Tapi di satu sisi juga cuaca tentunya.
Oh, itu SEABA 2000 berapa tuh berarti? 2014.
Fokusnya itu adalah problem dan solution gitu.
Ada supporter Persebaya. Keluarganya Shuya Yamamoto.

Atau 0816 1188 302 untuk WhatsApp dan Telegram.
Sedangkan untuk ke arah Cirebon hanya dibuka 8 gardu pembayaran.
Karena seperti banyak kejadian, tidak tahu jam berapa hilangnya.
Nah, itu aturan-aturan seperti itu di FOBI itu.
Oke, tapi harapannya bisa nanti di Los Angeles ya.
Itu mendistribusi produk-produk pertanian gitu. Jadi.
Dan jika Anda termasuk dalam kelompok berpenghasilan rendah.
Tek, udah Tek, lu gak usah balik-balik lagi ya gitu.
Akhirnya gue cobalah kontak gitu kan.
Tim Satgas Anti Bandit diterjunkan untuk menjaga pemudik dari ancaman kriminalitas.
Hingga banyaknya jaringan pipa yang tidak dirawat dengan baik sehingga dapat mengkontaminasi air.
Data kemarin itu harga rata-rata gabah kering panen di tingkat usaha tani itu antara 5.700 sampai 6.200.
Ada 15 kita tambah Lester sama Brandon jadi 17 kan nama yang dipanggil.
Terus ini Anies sekarang di gerbongnya.
Itu pembicaraan, kita deklarasi bareng.
Kalau anak Indi memiliki buah hati, mungkin mereka akan memberikan nama anak mereka dengan panggilan Senja, Banyu, atau mungkin Bumi.
Bukan dibagikan di pinggir jalan.
Perang dari Rusia dan juga Ukraina.
Karena potensi itu ternyata masih ada.
hingga di bawah kostum makan makanan tradisional
Mas Tera ikut di Palembang.
Lu balik lagi ke Jakarta untuk masuk ke Ragunan itu, beasiswa dong berarti?
Dia ini tidak asing lagi dengan berperang.
Banyak banget kejuaraan antar perusahaan.
Jadi, mau makan mie yang mana untuk menemani istirahat Anda nanti?
Walau memiliki omset fantastis lebih dari 70 juta rupiah per hari.
Memang kalau aku tuh dari bawah memang berjuang terus lah gitu.
Agustina kemudian membawanya kembali ke rumah sakit.
Yang muncul dari halaman-halaman buku Alkitab ini.
Nah, Yayasan Konservasi Indonesia juga hadir di perairan lain yang ada.
Karena di Undang Undang Nomor 7 sudah jelas bahwa ketika ada hal yang menyangkut tentang kecurangan, potensi penyimpangan, ya itu sudah diada.
Yang juga ada di sana ya, terlihat Heru Widodo maksud kami, dan juga Refli Harun di Mahkamah Konstitusi.
Jadi itu sekitar 42,3 mg.
Agar tak membawa orang toksik atau bermasalah dalam pemerintahannya nanti.
Cause saya udah kirim semua video highlights gue dan sharing sedikit tentang kehidupan gue di sini.
Tapi satu saya mau tambah ya, setiap keputusan selama saya menjadi ketua penanggulangan untuk COVID di Jawa Bali,
Di sini ada kurang lebih 20 sampai 21 talent.
lo sangat terkesan ketika lo melihat tim ncaa atau sesuatu
Yang dilantunkan para penari.
Pada waktu dan gelombang yang sama.
Sisi positif kita dari gunung api ini banyak sekali ya.
Namun, proses di sini lebih cepat karena tahu dicetak tinggal dipotong-potong.
Maksudnya kalau misalnya di olahraga lain.
Ada selisih yang cukup besar tadi sehingga itu menguntungkan dalam pengoplosan tadi.
Ini tentunya untuk menghemat waktu sholat.
Penulis buku Kampung Kota, Kota Kampung ini menyebut.
Yang semakin menambah kekayaan kuliner Nusantara.
Kira-kira sudah benar belum ya cara saya?
Tahun ini, kelompok-kelompok kesehatan seperti para dokter umum dari The Royal Australian College mengatakan.
Oh, lama ya kak ya? 2008. Dari SMA, ke kuliah. Iya,
Dengan tuntutan menikmati uang gratifikasi.
Hari Jumat dan tidak dipungut biaya.
Ongkir kan kita juga sebagai salah satu ya apa namanya batu bara terbesar di dunia, salah satu Indonesia.
Mereka mulai melakukan pelonggaran-pelonggaran restriksi.
Demikianlah tadi sebuah laporan.
Jadi yang menarik dari Pak Mahfud kan memang dia tingkat disiplinnya paling tinggi lah.
Pokoknya seperti inilah keseruan kita di Weekend Getaway kali ini.
Tinggal kita harus atur bagaimana flushing out dari beras yang ada di Bulog.
Dan untuk mengelaborasinya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia.
Karena kan kita melihat ya, banyak tadi udah dibilang sama Putri.
Ada 70 kawasan industri dan 5 kawasan ekonomi khusus.
Iya, jadi kalau menghadapi sebuah event besar, entah itu Piala Asia, Piala Eropa, atau Piala Dunia.
Satu upaya untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Siapa yang nge-impress lu kemarin pas lagi NBA Summer League?
Widhi dengan omongannya tadi, maksudnya setiap tahun di Setapak pede untuk main di first team, kayaknya harusnya dia pede masuk timnas.
Persyaratan untuk mendapatkan tantiem pun diubah.
Tapi masalah migrasi ini kan kalau kita lihat di film film ini kan paus kan juga bermigrasi ya.
Kedua orang tuanya sama tegas dalam melatih Prastawa.
Ada beberapa cara mencari ikan beong.
Lalu food station sendiri bagaimana, Pak? Apakah food station juga akan menaikkan harga beras?
Buat Seaba. Seaba sama FIBA.
Artinya meskipun Anda tidak terikat pada satu perusahaan.
Kalau di Indonesia mungkin gue udah punya teman banyak gitu.
Namun perusahaan ini memiliki beban yang cukup besar, yakni sekitar 20,72 miliar rupiah.
Yang sebenarnya yang bersangkutan yang nanti memiliki iktp.
Berat badan naik dan turun tanpa penyebab yang jelas, dan luka sulit sembuh.
Tapi kalau di Bandung sendiri bisa dijelaskan nggak Pak, itu di jam 6 itu kondisi kedua kereta itu seperti apa Pak jumlah penumpangnya?
Bahkan ada yang sudah menunggu sejak 5.30 pagi loh.
Para peneliti sejauh ini memetakan.
Jejak digital tidak akan pernah hilang, Pak Prabowo.
Itu bisa seluruhnya di lockdown, nggak boleh keluar dari apartemen atau bahkan nggak boleh keluar dari pintu.
Dikosongkan dan kompartemen kedua.
Tahun pertama yang tahun lalu ya, tahun lalu rookie combine.
Tiba-tiba ada ya.
Kita cek memang tidak ada stok sama sekali.
Menghancurkan bata dengan tangan kosong?
Peserta kursus akan dilatih personel Satpas.
Buang semua ampas tebu sampai tidak ada lagi kotoran yang mengambang di permukaan.
Apakah kualitas pendidikan kita sebelum PJJ bagus gitu kan?
Kekayaan baharinya pun dimanfaatkan masyarakat sekitar.
Kemudian juga mereka memikirkan bahwa kayaknya ini putusan MK yang hari ini terjadi itu memberi dampak keberlanjutan nantinya.
Jadi saya lihat juga tantangan pengembangan ekonomi itu penting.
Iya, itu udah pencapaian tertinggi lah.
Yang udah kena scouting tuh Islamic Village ya kok ya?
Ahli toksikologi kimia Universitas Indonesia Budiawan mengatakan, gas air mata yang sudah
Ada lagi helm yang baru tapi cuma buat foto gitu-gitu.
Tergantung pada kapasitas maksimal kendaraan listrik yang digunakan dan sisa listrik di mobil yang masih tersedia.
Ekonomi tetap tumbuh solid di tengah perlambatan ekonomi global.
Ini udah benar-benar seperti kalau kita merobek-robek kertas konstitusi.
Ketika kita bicara soal pemilu, platform terbesar yang paling banyak mendapat interaksi, mendapat tanggapan dari netizen, nomor satu adalah TikTok.
Bisa dikit, cuma parah sih. Kalau dibandingin yang lain ya jauh lah.
Kan hanya seperti itu saja peralihan konsumsi tersebut.
Didapetin di wawancara lain.
Sela Bakery, salah satu penjual panada di kota Manado menuturkan membuat panada cukup menyita waktu.
Dan satu hal lagi, pastikan saat Anda berlari tanpa menggunakan alas kaki,
Saya berbincang sejenak dengan Ruli di tengah workshop RMIT tersebut.
Agar penanganan tidak hanya cepat, tapi juga tepat.
Badan pada Kali Ciliwung, Jakarta Timur akhirnya meluap dan juga merendam ratusan rumah warga.
Laporan model B yang diinisiasi oleh korban sendiri.
Dan katanya di dalam juga ada kursi yang memang dulunya diduduki oleh raja-raja.
Jadi Bapak siap ya tadi menegaskan tadi yang Bapak sampaikan.
Tapi nggak bikin barang jadi rusak.
Ada kemudian adaptasi terhadap kebiasaan lokal masyarakat karena pasar dibuka, sentra makanan juga dibuka.
Berarti di situ orangnya kan lebih ramah lagi dibanding di sini kan.
Ada kisaran potensi gempa dari Baribis ini.
Weird Genius, saya harus tanya kalian satu-satu, perform kalian yang mana nih yang
Saya nggak ada rasa kasihan sama dia di saat itu.
Nah, ini yang harus kita sadari bersama, sudah cukuplah.
Salah satu kendaraan umum yang mulai bersolek yakni angkot.
Sehingga masyarakat teryakinkan bahwa berbicara tentang pelanggaran hukum.
Dan untuk membahas ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Karena kita bagian dari pemain ke-12.
Kalau dia bakal masuk squad ini gitu ya.
Selain regenerasi petani muda, permasalahan yang kerap dihadapi oleh petani adalah penurunan tingkat kesuburan tanah.
Tim Anies ini nggak paham global security gitu.
2 hari menurut saya tindakan patriotis.
Tidak ada tatap muka langsung.
Lontong Cap Go Meh. Jadi di Surabaya sendiri cukup susah dicari karena ini biasanya
Inilah salah satu pekerjaan yang dipilih di waktu malam di bulan Ramadan.
Cuman memang nggak tahu kenapa itu nggak dimanfaatkan dengan baik gitu ya.
Ada kasus-kasus emergensi yang memang harus diambil tindakan bedah ya.
Lebih ke enak ya, nggak ngebosenin gitu rasanya.
Tambang ilegal ini bagaimana penertibannya dan tambang-tambang yang tidak bertanggung jawab.
Oh, Pak Amal, Pak Amal. Tadi saya
Sebagian dipegang tangan untuk ditebar.
Tetapi tahun berlalu dan dia sudah tidak mengingatnya lagi apa yang dialami.
Kemudian laut, udara, serta infrastruktur.
Ya. Jadi EG dan DEG itu tidak boleh digunakan sebagai pelarut.
Tapi kenyamanannya satu, terus tahan lama sih.
Pembelajaran online smartboard nanti ya belum semua.
Sebelum Mario Dandy dilahirkan.
Ahli biologi molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio mengatakan,
jadi ada penerima di melbourne untuk guru musik individu
Bu Yenti, ini nilainya cukup besar tentunya.
Bagaimana kejadian terjadi pada pukul sekitar 11 siang waktu Indonesia Barat.
Banyak nggak sih isu perempuan di Rote ini?
Challenge-nya misalnya STY bawa Korea Selatan menang lawan Jerman.
Bukan untuk mereka para pemimpin yang mendapatkan amanah, untuk rakyat.
Sehingga biasanya digunakan untuk menandai tahun tertentu.
Kalau menteri bisa kita ukur karena kita melakukan survei dan lain sebagainya. Tapi ketika kita membahas wamen.
Dan dari survei Kemenhub, moda transportasi kereta api ini menjadi favorit pemudik pada Lebaran kali ini.
Apakah kemudian akurasinya bisa sama sama dikatakan sebanding?
Jangkauan ya mungkin negara-negara misalnya yang lebih tinggi.
Yang tahu Ibu kegiatannya berarti jualan online aja.
Yang terpenting adalah kesiapan mental Anda saat akan menjalani biduk rumah tangga.
Mundur selangkah, dua langkah, terus akhirnya nanti feel-nya dapat sendiri di game gitu.
Sementara ragging saya belum menemukan sinonimnya.
Dan juga stimulasi fisik.
Pak Edi selalu standby di tempat kita, beliau akan melihat.
Dan lain-lain memang ada kenaikan.
Nah, dari situ makanya awal mulanya ketemu basket tuh itu.
Satu di antaranya itu berasal atau menyambung langsung ke halte integrasi.
Soalnya kalau gue liat rosternya ya cukup sulit juga kayaknya untuk milih 15 ya kemarin ya.
Bumbu-bumbu tersebut lalu dimasak dalam kuali sampai mendidih.
Tapi tetap kompromi. Nah, nanti di perjalanan besok bagaimana?
Tapi ya pas kenanya itu nggak sengaja di lehernya.
Ya, sering di sini, Mbak, mangkal di sini.
Karena ini juga sebenarnya di undang-undang itu ada.
Kawasan ini disebut-sebut semakin terkenal setelah menjadi lokasi syuting Itaewon Class.
Sekitar jam 3 sore adalah waktunya bagi kuda-kuda ini bersiap.
Para warga Turki memiliki sense yang lebih besar lagi terhadap Ramadan kali ini.
Biasanya kita nelpon sampai malam, tiba-tiba tidur cepet.
Kita harus wajib melakukan vaksin pertama.
Juga tahun-tahun berikutnya itu ya, Pak Dery.
Untuk itu, ada beberapa hal yang harus Anda perhatikan saat melintas di jalan tol, terlebih tol Trans Jawa.
Mungkin kalau misalkan teman-teman nanti dengernya agak ngelek-ngelek dikit.
Maka tenaga mesin sebelah kiri.
Ada juga kemarin sempat ramai nazar pemilu.
Bagaimana harga yang tinggi, misalnya jagung ya.
Polres Pemalang. Pelatih akan
Aduk terus hingga kalis dan adonan tidak lagi lengket di tangan.
Geser karena tidak bisa memaksakan diri.
Di sisa masa baktinya atau masa jabatannya, apa sikap yang seharusnya dilakukan?
Tapi pernah nggak sih Mas, justru Mas ini nggak sahur gara-gara nganterin makanan sahur?
Karena begitu banyak yang tidak lagi merasa penting untuk menuruti hukum Allah.
Tapi bisa jadi memang dia usaha lah, dagang, mungkin dagangannya belum laku.
Dan kemudian juga ada rekening ya, kalau nggak salah kemarin kan sudah ada beberapa yang diblokir rekeningnya.
Kesulitannya apa, Mbah? Membatik tulis nih, Mbah?
Jadi sekali lagi ini karakternya adalah karakter yang sangat khusus.
Nah, sebenarnya kalau kita bicara mengenai Tiongkok sendiri, pertumbuhan
Pada saat saya bicara dan saya mengatakan.
Itu standarnya Owi Butet tuh menurun semifinal. Iya.
Dengan berkelanjutan gini, harga masih kuat.
Ya harusnya arahan dari Djarum misalnya menjadi Satya atau bagaimana ya.
Beberapa masyarakat meyakini tanaman ini dapat memperlancar persalinan.
Hal ini dilakukan untuk melindungi komunitas-komunitas lokal.
Oke, Mbak Mira, kalau saya tanya ya dari sisinya buruh.
Dan hati kita akan berada di tempat harta kita itu berada.
Belum pantas gitu buat dibangga-banggain atau gimana.
Para masyarakat sudah memenuhi masjid-masjid di sekitar.
Dua, tidak ada perlengkapan-perlengkapan yang memadai.
Agar penggemar Kenchi terus bertambah.
Itu juga akan mengalami kenaikan cukup tinggi.
Dengan inilah bidang saya gitu.
Ya, baru saja kita menyaksikan jalannya konferensi pers, informasi dari
Film itu juga makin berkembang.
Yang merupakan kain penutup Ka'bah yang sengaja dibawa dari Masjidil Haram.
Or anxiety or being upset or crying.
Oh ya udahlah, kayaknya nggak dapet lah ini mah udah ditolak.
Tapi Pak Burhan, kita melihat ini ada tidak sih kemungkinan ini muncul, bukan hanya kita tahu dari pernyataan Ganjar.
Sebelumnya umat Muslim yang diajak menuju ke Bali.
Sehingga proses pembuatannya harus teliti.
Ya bebannya jangan diberikan itu, mesti ditambah.
Menurut dokter kesehatan jiwa di sini, penting bagi keluarga untuk memonitor kondisi psikologis caleg.
PPIA sendiri itu Perhimpunan Pelajar Indonesia di Australia.
Padahal bahan baku, bahan tambahan proses produksi itu harus menggunakan rank pharmaceutical grade.
Akibat melemahnya dinding pembuluh darah.
Sejumlah kalangan menyebut alasan tersebut mengada-ngada dan berpotensi mengabaikan.
Daun patat. Daun patat. Ya, patat itu khusus untuk kupat. Oke, gampang ditemuin nih berarti ya Pak. Emang dijual untuk
Untuk hidangan utama, cobalah mengasinkan atau membumbui makanan Anda dengan bahan-bahan asli.
sehingga ia sanggup melakukan segala pekerjaan yang baik.
Menurut kuasa hukumnya, Ismail menyandang status tersangka dalam kasus penambangan ilegal bukan terkait perkara suap.
Oh iya iya, Semarang masih banyak orang tahu, benar benar.
TV, dan lain sebagainya.
Dan beberapa di antaranya pakai kecepatan tangan, beberapa di antaranya pakai box seperti ini.
Ada juga yang pernah lagi musim hujan tapi mereka paksa maunya full outdoor di dak atas gitu loh.
Yang sebenarnya dibuat-buat aja itu nggak ada itu.
Kemudian Twitter itu kalau dia bicara sangat politis.
Yang penting ada pemasukan buat sehari-hari.
Untuk melindungi diri dari gangguan musuh.
Apakah nonton dengan maksud agar korban terlena.
Iya, pasti benchmarkingnya dari pertandingan kedua waktu lawan Libya.
Seperti baru menyesuaikan diri dengan.
Yang menarik ada koperasinya, maka petani penanam pon-ponnya jualan ke sini, pabrikannya jualan ke sini, jadi pedagangnya jadi satu dan membuat koperasi.
Saya berkunjung ke studio di kawasan Kemang untuk mengetahui bagaimana prosesnya.
Dalam hal ini yang merupakan bagian dari sistem tadi ya, jaminan keamanan dan mutu obat.
Memang terjadi juga polarisasi.
Kan posisinya Ganjar sama Mahfud ini sebagai petarung nih.
Bu, ini biasanya habis berapa jam?
Itu berarti suatu kebiasaan memberikan pemberian dan persembahan.
Dan dibuktikan dengan pemindaian QR Code aplikasi.
Sudah menikmati udara segar di luar. Itulah yang kita namakan eco friendly.
Lintas seperti parlemen dan sebagainya.
Pertalite saat ini ditetapkan 10.000 per liter.
Udah ya udah gak apa-apa, gak apa-apa panggil.
Ini juga dapat diartikan seperti sebaliknya.
Yang mungkin 10 ribuan ya, sepuluh.
Sepanjang jalan ruko ini banyak toko-toko kopi.
Sejak awal berdiri, kampung adat ini hanya memiliki sedikit bangunan.
Nah, saudaraku, bantulah orang lain.
Hal ini sebabkan tersendatnya rantai pasokan.
Kalau mixed double itu peringkatnya peringkat Dila di ganda putri, peringkatnya si Matthew di ganda putra.
Mungkin penjualan bisa menurun dan bisa jadi dalam jangka panjang.
Sama sama dorong untuk melakukan angket.
Tepatnya di Jalan Keramat Raya.
Yang ada capeknya aja.
Kali ini kita kembali lagi di segmen Tebas sebelum kita masuk ke episode selanjutnya ya.
Tidak boleh lagi ada masalah.
Akibatnya kita akan distribusikan alat ke seluruh Indonesia.
Masyarakat tahunya ini kan orang kaya, kita sedang pandemik.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Di mana ini menggambarkan kondisi visual terjadinya tabrakan.
Jadi siapa bilang makanan sehat itu terkenal dengan image yang hambar?
75 sampai 80 kg per tahun.
Di tahun 2024 dalam berolahraga.
Dan musik itu akan ngasih mood atau bisa dibilang sebagai storytelling dengan cara yang lain.
Perkenalkan, ini V, J, L, dan N. Ini nama asli mereka.
Karena dia kan lebih lancip-lancip gitu ya.
Cenderung tidak berkonfrontasi gitu.
Ketika dia itu sudah diaktifasi, otomatis otak itu juga akan memerintahkan.
Nah, yang bikin berbeda dari kebab biasanya adalah daging sebagai isian.
Dengan segala macam hasil baselnya terutama kota Jakarta seperti ini. Nah.
Lo kan nggak perlu nyari duit kerja gitu, yang lo lakukan cuma sekolah doang.
Orang yang jadi objek kekerasan itu tadi.
Yang sempat memakan korban jiwa seperti ini, itu orang berkumpul pada waktu bersamaan tanpa tujuan yang sama ya.
Dan ini naik 6,77% terhadap Lebaran tahun.
Mayoritas sih memang nggak dibayar sih.
Sebenarnya ada taktiknya, kita nggak ketemu sih di Hangzhou.
Ini kira-kira 2 sendok makan ya.
Maka dampak yang paling pertama itu pasti akan ke Jordan.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi nomor 90 tahun 2020.
Kuliner pasar baru berikutnya yang saya jajal adalah bakso.
Lalu Stefan Lana di Indonesian Christian Community Bitung, Sulawesi Utara.
Jadi dengan adanya dibukakan pintu, kayak ada komunitas quote unquote.
Ini kan dua kecamatan ini ibu kota kan.
Kolaborasikan antara unsur songket dan unsur kebudayaan.
Saya sudah ada di tempat budidaya ikan bawal tuh.
Dan menurut gue ya, oh berarti kan mereka dia juga lahir dari situ gitu.
Selain Durack, yang mengalami dampak terbesar adalah.
Dalam coaching klinik ini, Ronaldinho memuji antusiasme dan semangat anak-anak dalam mengikuti latihan.
Kita tahu bahwa Nusa Dua adalah pesisir, jadi kita selalu menyiapkan kemungkinan-kemungkinan yang terburuk terjadi.
Pintu masuk Pasar Pabean terletak di Jalan Songoyudan.
Memang waktu itu terjadi kontroversi kan.
Akibat pemberitaan yang sering kali mengkritik pemerintah terkait dengan kebijakan sosial.
Dan para ahli mengatakan krisis kebutuhan ini menimbulkan solusi yang kreatif.
H-7 plus sampai dengan H+7 nanti sekitar 16 hari.
Hamin satu hari, hari H siangnya baru dapat.
Untuk dievakuasi ke tempat pembuangan sampah perintis kemerdekaan.
Food at home, and we all contribute. Salah satu praktik budaya pasca.
Berkecepatan tinggi untuk memainkan game.
Pada waktu itu kita menanyakan.
Saya kira tidak masalah kan.
Siapkah kita dengan kedatangan Yesus?
Khususnya Jakarta ya, itu akan menambah beban Kalimantan.
Tapi sebenarnya Bu, lo pasti udah temen-temen Abastalk juga pasti udah pernah denger tentang karirnya dia nih.
Ibaratnya kita sebagai tokoh spiritual ada sebagai penolong.
Ya mau nggak mau mereka harus ikut tetap bersaing.
Nggak seperti bapaknya apa kayak gimana.
Nah sekarang kan kemarin kan ditabung, nah sekarang kan tinggal tahap pengembangannya aja. Ya mudah-mudahan pengembangannya itu kan pas gitu loh Mas.
Berkendara saat melintasi perlintasan rel kereta api memang penuh dengan resiko.
Bilang kan kita yang tahu lah badan kita segimana.
Bilangnya 50 atau yang dikasih sampai berapa.
Ada golden period supaya penyakit ini bisa sembuh dengan total dengan melakukan kateterisasi.
Dikumpul-kumpul habis Lebaran hangus.
Mayoritas tinggal di ruang-ruang seperti tempat.
Air panas, kolam renang, jacuzzi,
Antar kota juga pernah sepak bola ya, lebih ke sepak bola dulu waktu masih SD sama SMP. Kalau
Namanya si Jalu tuh.
Bahkan tadi sempat mencapai angka lebih dari 8.000 untuk rata-rata kasus harian dalam satu minggunya.
Orang tua saya support dari kecil lah.
Sehingga mudah-mudahan nanti hasil penggabungan perusahaan-perusahaan karya ini.
Kenapa harus melalui langkah politik gitu?
Muterin gitu ya kota Semarang dan alhamdulillah tinggal beberapa yang masih.
Gue gak tau mungkin karena media ya.
Jadi saat teleskopnya misalnya besarnya cuma segini, segini aja ya.
Jauh berbeda itu maksudnya KRL bekas jauh lebih murah dibandingkan kalau beli.
Potensi perikanan di Laut Biak mencapai 1,1 juta ton.
Kondisi para korban saat ini relatif stabil.
Terperangkap di dalam lingkaran atau ikatan yang sulit untuk mereka bisa keluar dari sana.
Bulan Januari aja belum keluar data inflasi.
Yang mungkin dalam hitung hitungan mereka akan mendatangkan keuntungan maksimal.
Ya, itu guru pasti mempertimbangkan dan biasanya sering diizinkan.
Katakan tadi kan cerita sholat kan. Sholatnya sama enggak?
Ya saya mencoba membantu gitu ya.
Cuman kerjaannya nggak se-scientific Fikri.
Argentina yang juara dunia 6 kali.
Soalnya nanti Lebaran mungkin cuma libur ala kadar ya.
Dokter-dokternya di bulan April 2020 dengan dokter-dokter di 2021 itu jauh lebih paham.
Menurut saya kalau pemain-pemain bisa tampil.
Statusnya All Star yang gue pilih itu dari Jakarta, dia cedera, jadi gue gantiin.
Ada Bawaslu, DKPP, Mahkamah Konstitusi.
Perdagangan pangan dunia itu sebenarnya tidak adil.
Tapi tergeser bahwa puskesmas adalah usaha kesehatan masyarakat.
Kan ada yang udah jadi warga negara.
Yang pertama ukuran siap konsumsi, yaitu 200-300 gram.
Buah cermai sering diolah menjadi manisan yang harganya dapat mencapai Rp60.000.
Dan juga eksistensi transportasi lawas ini.
Dan antrian dari yang antusias untuk beli merasakan masakan Indonesia banyak banget.
Ada rekan kita yang di seberang sana memang tidak terlalu menguasai hukum acara tata negara.
Apakah memang bisa membenarkan kekhawatiran Sri Mulyani bahwa ada inflasi lalu terjadi tekanan daya beli.
Jadi memang ini girls talk ya mungkin ya gitu, obrolan antar perempuan gitu sebenarnya.
Nah, di debat cawapres ini apa yang kemudian bisa diharapkan?
Indeks tersebut dikumpulkan oleh Suburb Trends.
Apakah kalau misalnya kita berbicara empat mata begitu dengan pasangan kita sendiri.
Adalah nasi hainan dan bakmi dengan topping bebek peking panggang yang menggugah selera. Dalam sehari, 7 ekor bebek peking panggang habis diserbu pembeli.
Mereka yang punya masa.
Jadi Perpu hanya bisa dikeluarkan kalau ada kegentingan memaksa yang oleh MK tahun 9 dulu 138.
Nah, kalau sekarang sih PAN bisa mengatakan ya nggak ada urgensinya.
Jadi menurut saya Coach Shin Tae-yong seorang pelatih profesional yang sudah lama berkecimpung di kepelatihan.
Perempuan-perempuan ini kan pecinta beauty world industry.
Tetapi dari kacamata mereka, mereka mengatakan lain.
Apa sih yang disebut dengan gimmick itu apa? Gitu kan.
Mengantongi surat rekomendasi dari Kepala BKSDA setempat jika hewan berasal dari daerah lain.
Tetapi at least buat Indonesia.
Hidup yang kekal, di mana kita nanti akan hidup selama-lamanya di dunia ini.
Semua nih sampai mesin, senjata saya.
Ataupun juga dari non Indonesia.
Kalau Michael James kan bahasa Indonesianya juga agak kurang lancar.
Untuk monitor dan menerapkannya di lapangan?
Karena akan berdampak ke petani kecil.
Dan ketika sampai ke sini belum tentu dalam hari itu pun bisa terlayani.
Where is Rafah? Rafah is here. Okay.
Tapi bisa kita lihat bahwa kondisi di 2013, khususnya Indonesia ya dibandingkan 2012.
Perlu dilakukan oleh pemerintah ketika
Eh, ada namanya Miyu Kato.
Sehingga harapannya pemerintah bisa segera menangani.
Oke, ini merupakan definisi warteg.
Dan setelah mabit di Musdalifah.
Itu adalah kesalahpahaman yang paling banyak, paling lumrah.
I did in my brain. I was watching.
Mereka benar-benar memanfaatkan momen WG di sana dan mereka joget-joget.
Yang sudah dimarinasi sebelumnya gitu.
Hal yang harus diwaspadai ketika melintasi Tol Cisumdawu
Dan yang terakhir, kalau sampai Anda kekurangan uang atau merasa saldonya sudah sangat tipis,
Bergosip, berbohong demi kebaikan, atau berkata sebagian benar.
Bapak Yusuf Mars, Ketua Komunitas Podcaster, YouTubers, dan Content Creator Indonesia.
Dan yang banyak diomongin orang sih sebenarnya sekarang.
Jalan lingkungan, khususnya untuk lingkungan yang belum tertata ya.
Ya mungkin buat backupnya si LeBron dalam.
Antara Palestina dan juga Israel.
Selanjutnya, ayat dalam Mazmur 89 ayat 34.
Yang itu memberikan hanya ya dalam tanda kutip 75 tahun.
Berbuka menjelang ibadah tarawih. Berbeda dengan Masjid Namira.
Kalau kami nih ingin mengenal budaya Indonesia Timur langsung dari Anjungan, Papua. Melihat rumah.
Dan tidak boleh menyimpan hewan peliharaan berkaki empat berukuran besar.
Jadi mereka mengalami gangguan jiwa, lalu mereka juga mengalami adiksi game.
Setelah diracik sendiri, kira-kira bagaimana ya rasanya?
Merupakan masalah kesehatan umum.
Nah, oleh sebab itu setiap orang berapapun usianya membutuhkan budget dalam pengelolaan keuangannya.
Itu setelah selesai mestinya.
Konsep hantaran ini ternyata bukan cuma di Indonesia loh.
Baik itu like, komentar, ada juga share dan lain.
Bali akan bermain di Bali.
Siswa-siswi yang tergabung dalam pasukan pengibar bendera pusaka Parepare.
Gue terakhir lihat kan si Ikram sama si Coach Koko kan baru berangkat kemarin ya?
Undang-Undang Cipta Kerja ini tidak menjadi ancaman bagi generasi muda.
Kadang-kadang kalau tidak, misalnya pas keluar kota nggak ada kesempatan untuk olahraga di luar, ya paling lompat-lompat 50 kali.
Makanya begitu basis puskesmas kita jadikan pegangan.
Juga dapat mendukung pertumbuhan anak.
Hingga memicu kekerasan dalam rumah tangga.
Guess we've learned some things from Cheynes Beach.
Selain beresiko menyebabkan batuk, terlalu banyak mengonsumsi gorengan.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Kayak kemarin saya sampaikan, saya tengok begitu kepada beberapa puskesmas.
Menjelaskan peristiwa apa sebenarnya, apakah benar dugaan sementara yang sempat disampaikan.
Tapi pada prinsipnya ada kita tunggu dulu unit-unit yang ataupun badan-badan yang memang berkewenangan dalam hal ini.
Andai nanti lu lulus kuliah.
Bahkan proyeknya juga pasti banyak jadi wamen itu gitu kan.
Kami persilakan calon presiden nomor urut 1, Bapak Anies Baswedan.
Ini betul-betul hak rakyat.
Mas Reza, kalau kita berbicara soal motif langsung saja, ini disampaikan narasinya bahwa motif keenam pelaku ini sejauh ini adalah soal kebutuhan ekonomi, keuntungan pribadi.
Partai-partai politik untuk kemudian.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Ini selalu harus ada pengaturan.
Cecilia Sefanya, terima kasih informasinya sudah disampaikan ke SBS Indonesia.
Petani tidak memerlukan biaya tambahan untuk elektrifikasi atau biaya listrik.
Dan bisa kita tempatkan di daerah sangat terpencil.
Kalau petani malas tanam padi, produksi tahun 2024 akan turun.
Terhadap lawan, terutama Filipina.
Nah, pada kondisi itu tentu saja kita bisa mendapatkan sumber kalsium, protein, vitamin, mineral dari sumber bahan makanan lain.
Menunjukkan kasih kita kepada manusia.
Lalu kenapa rakyat dibiarkan? Bahkan banyak rakyat yang kesulitan yang tidak dapat bansos.
Pemain basket kelahiran Jakarta ini mengaku beruntung.

Tapi ini masih tentu saja terjadi pelanggaran pelanggaran.
Ini bukan sesuatu yang baru.
Ini kan apa namanya banyak momentum momentum.
Hari jadi ke-205 Kebun Raya yang jatuh pada bulan Mei.
Ketiga, jangan konsumsi air ledeng yang memiliki rasa tertentu sekalipun sudah dimasak.
Akun Telegram hingga akun Gojek yang menjadi sasaran para pelaku teror tersebut.
Nanti reunited lagi maksudnya sebelum persiapan playoff tuh kapan tuh kira-kira?
Dengan gagahnya karena sudah punya hubungan diplomatik.
Ini masalah kurangnya pengetahuan.
Terima kasih. Langsung bisa bagi-bagi angpau untuk Lebaran.
Kita berharap ekonomi kita masih bisa tumbuh di angka di atas 5%.
Kalau misalnya pakai sambal dadak nih.
Nah, ini jadi ya sedikit.
Ia sendiri tidak paham dengan jelas apa yang diperjualbelikan oleh robot tradingnya.
Dan budi.
Tentunya hal ini sangat berbahaya karena dapat mengganggu pengguna jalan yang lain.
Karena Dokter Dante ini luar biasa, ini mungkin bisa jadi contoh, jadi role model untuk menjaga kesehatan marathoner ya. Sudah.
Wah, repot kan polisinya kan.
Mencatat tingkat stres paling tinggi secara keseluruhan.
Desi bisa lihat bahwa di tempat-tempat yang sangat terpencil.
Jadi dengan adanya bagan ini dan juga bukan hanya bagan.
Nah, kalau untuk yang lain-lain mungkin lebih cenderung khasnya seperti roti.
Hal ini dapat membantu mencerahkan dan melembabkan kulit di area bawah mata.
Dengan acara yang telah kami persiapkan bagi Anda dan keluarga.
Atau biasa dipanggil Bu Putri di hadapan peserta didiknya.

Seperti kenaikan bahan baku pembuatan kendaraan, ongkos produksi hingga biaya logistik.
Dan itu dilakukan, mohon maaf, dengan cara yang tidak lazim.
Jadi kalau pas yang di Amerika itu.
Nah, untuk saya akan mencoba latihan untuk otot dada dengan tingkat kesulitannya intermediate aja.
Modifikasi becaknya menjadi becak motor.
Kesehatan begitu. Dan itu ketika
Kami dapat menjalani hidup sepenuhnya.
Apakah alat tes swab bekas
Pada saat harga di dunia ini tinggi, kemudian penuh ketidakpastian.
Terus ada apa namanya dribble kan.
Tidak hanya makanan khas Timur Tengah, namun sajian khas Nusantara juga menjadi pilihan utama yang ditawarkan.
Banyak orang-orang yang mengerti hal tersebut.
Sate ati ampela dan tempe yang gurih manis. Bergeser ke
Namun, di sini hanya menjual choipan yang halal.
Memang betul bahwa kanker payudara ini lebih banyak penderitanya adalah menyerang kaum wanita ya, tetapi bukan berarti hanya kaum wanita, ada beberapa kasus juga itu dialami oleh kaum pria.
Semuanya berbasiskan internasional itu tidak ada.
Sebagai top predator atau puncak rantai makanan di lautan.
Jadi nggak over dimension ataupun overload alias odol.
Karena karakter tadi itu kan harus diperkenalkan terus ke masyarakat.
Selain itu Ran, penasaran juga ya.
Epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, dan Alvin Kobulsyah,
Anda tertarik dengan beragam kuliner tradisional yang ada di sini?
Bahan baku yang berkualitas, yaitu ikan cakalang yang berkualitas.
Kalau patty dari burger ini yang saya makan
Dan terlalu besar tanah-tanah yang akhirnya dirampas.
Sepertinya memang perlu PSBB.
Dalam video berdurasi 26 detik tersebut, diceritakan bahwa detak jantung janin negatif.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan perusahaan-perusahaan ini, Mas? Bisa dijelaskan?
Atau misalnya organizer perempuan, panitia, atau dia mekanik perempuan gitu.
Menarik juga tadi tuh ada penanaman pohon.
Bagi sebagian pegolf, terutama kaum hawa,
Karena penadanya tuh nggak pernah mau.
Menurut sejarah, kawasan Dolly ini awalnya merupakan sebuah area makam Cina.
Crimea itu ada di sisi selatan.
Siapkan tenaga ekstra ya, karena proses produksinya amat panjang.
Kemudian dari negara-negara non-aligned movement.
Proses pembuatan daging tepek ikan cukup panjang.
Kami ingin menambahkan keterangan mengenai list produk yang kita akan rilis.
Mereka diambil, suara NU.
Tiap hari juga orang-orang dari rumah sakit atau dari petugas COVID sendiri itu akan datang buat mengecek suhu temperatur.
Dan bisa dinikmati sekitar 10 hingga 12 orang.
Dia satu-satunya.
Nah, di hotel karantina tentunya kita akan mengawasi bahwa mereka.
Harapan adanya oposisi dalam pemerintahan 2024-2029 tersebut juga diamini oleh Sadarus.
Kayak dulu Lakers juga sempat hire Karl Malone kan.
Juga sekarang kan dari pemain Satya Wacana kayak David Nuban, kayak Hengki Lakai.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Jadi gini, kalau pertanyaannya adalah apakah melanggar putusan MK, jelas melanggar.
Jadi, gimana kondisi perutnya?
Pengembangan minat bakat itu dimasukkan dalam ekstrakurikuler.
Dari 180 hari dalam setahun menjadi hanya 60 hari.
Kayak gitu. Nah, ini membantu saya.
Memilih waktu tersibuk dalam setahun untuk menguji model pengiriman baru ini adalah hal yang penting.
Lalu sama-sama saudara bahas.
Jadi ada pertanyaan-pertanyaannya yang menurut saya sih kasihan sekali.
Kalau bolak-balik sih belum, jadi dia sendiri naikin motor ke mobil.
Karena PKB sama Demokrat ini tidak.
Bahwasanya kondisi ini juga berlangsung secara global.
Jika Anda penasaran bagaimana sensasi makan sate domba ala Afrika, Anda wajib ke sini dan mencoba makan sate domba dengan pisang.
Bagaimana dengan bantuan BBM?
Pertanian modern berbasis teknologi ini juga diklaim bisa menghemat air.
Dok, waktunya sudah habis, tapi ini transformasi kita lihat kan cukup banyak.
Tapi ya sebenarnya kita bisa berbagai macam cara sih.
Sehingga kita perlu hitung ulang dan kapasitas gudang Bulog kita itu seharusnya bisa sampai 3,5 juta ton.
Kalau apalagi 70-200 lagi ya? Iya.
Baik, kemudian juga timbul ya Pak di publik.
Kayaknya sih terakhir event yang antar tambang deh.
Kemudian harus dihancurkan, tidak begitu.
Nah, itu Djokovic kayak gitu tuh. Didiskualifikasi. Nah, Djokovic kayak gitu. Kalau Emosi lah.
Ini tadi saya mencoba untuk mengikuti salah satu kelas tentang teknologi komputer.
Dekil-dekil gitu kan main di matahari.
Selama dana pensiun Anda terpenuhi, maka sebetulnya kehidupan Anda tidak terlalu bermasalah.
Itu kan becak, becak dikasih motor.
Tadi nanyanya masih area aman nih. Oh, iya.
Kemudian yang kedua untuk tes.
Termasuk juga paling rajin.
To figure out exactly why that is.
Kampus, pasar, gitu ya, terminal, dan juga tempat-tempat ibadah.
Sedangkan ketika saya memperlakukan orang tua saya dengan kasih, kebaikan, dan perhatian.
Agar kami layak di hadapan hadirat-Mu yang kudus.
Ketika pandemi menghantam Indonesia, kawasan Gelora Bung Karno seolah mati suri.
Bisa di apa ya istilahnya diprediksi ya.
Ini komprehensif sekali pertanyaannya, langsung ketiga narasumber.
Kayak nggak ada prestisnya gitu kan.
Mesti diwujudkan dalam bentuk kepengetahuan kita terhadap kesehatan minimal untuk kita sendiri.
Kedelai sudah mulai masuk di bulan juga Maret.
Ini cara nemuinnya gimana nih, Mas?
Atau sebaliknya, konten kreator menjadi profesi intinya.
Jadi umumnya kan 90 derajat seperti ini aja.
Sekarang juga masih sendiri nih.
Kalau pragmatis, timnas Indonesia saya duga, saya prediksi tidak mau kalah.
Warga Kampung Praijing menerima saya dengan keramahan yang tulus.
Jadi saya tegaskan kembali, harga di tingkat petani, apalagi kalau ada yang sampaikan menjatuhkan petani dengan impor, tidak.
Ada yang minum, ada yang makan juga, karena di kafenya juga buka gitu.
Namun karena tekanan tadi baik FOMO maupun membuat dia ingin mendapatkan sesuatu di luar dari kebutuhannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Nah, untuk standarnya sih kita biasanya demand di bawah 15.
Jadi di situ di mana area-area yang memang sifatnya hutannya masih bagus atau mangrove-nya masih bagus.
Nah, ini berbahaya ketika dikuasai oleh anak-anak.
Wah, gue sekarang udah dilihat orang nih. Gue harus bisa.
Your teacher what you're feeling can.
Sudah bergabung bersama kami di studio, dokter spesialis dermatologi
Jadi ketika waktu itu datang terus kamu siap, ya udah kamu bakal pasti bisa step up gitu.
Yang berpotensi mengabaikan putusan MK?
Yohanes 2 ayat 3 dan 4 dituliskan.
Tapi kalau kita juga melihat kok begitu ya.
Perbanyak makan sayur, buah-buahan, dan air mineral.
Siap. Setuju atau nggak setuju, Derrick Michael teammate terbaik lu sampai saat ini?
Iya, katanya laporan Mas Akmal nggak diterima.
Pertanyaannya, kadaluarsanya ini apakah lebih berbahaya dari awalnya? Ya jelas kalau.
Bahasa Indonesia di Facebook.
Ini kan tambah rame antri gitu, nggak pindah tempat besar gitu, Bu?
Kalau tinggi gula akhirnya menjadi tidak baik bagi kesehatan.
Bahwa tidak melulu hanya di hilir.
Yang akan diadakan di Sumatera Utara dan Aceh pada 9 September.
Misalnya di Jepang ada school feeding program.
Biaya yang diperlukan untuk memproduksi daging laboratorium juga tinggi.
Kalau subsidinya dibantu oleh pemerintah.
Saya main di klub BBM namanya di Surabaya.
Mereka mengajarkan nilai-nilai adat Samin dan cara bertani sejak usia dini.
Salah satu maestro pembuat daging tepek ikan adalah Nyai Najmia.
Mereka bisa mengamankan sistem data dan sistem elektroniknya di masing-masing instansi.
Whether you're from Australia or outside of Australia.
Kita punya program namanya Nusantara Sehat.
Juga soal itu tadi ya, bagaimana.
Ya kan? Berbatasan, sorry, bukan beririsan.
Berarti Anda bilang tidak ada namanya afiliasi dengan NII?
Padahal secara lokasi dan mungkin bentuk propertinya itu sangat sudah nyaman gitu loh.
Untuk melakukan perekaman iKTP di masing-masing desa.
Kita melakukan survei seluruh Indonesia.
Apa jaminan kita bahwa C hasil itu originalitasnya bisa dipertanggungjawabkan?
Soalnya kalau Iowa itu salah satunya juga pemain Spurs juga ya, si Joe Wiskam itu oke juga loh.
Berdasarkan data dari situs resmi Pemprov DKI Jakarta,
Toleransi juga terwujud ketika Hari Raya Nyepi yang bertepatan saat sholat Jumat.
Saya rasa kalau seorang anak muda yang kenal beliau pasti mau bertani kalau udah ngobrol dan langsung ketemu dengan Beli Agung Weda.
Atraksi ini menyatukan energi manusia dan bara batu.
Bukan persoalan tekanan daya beli.
Dari sini, saya bisa melihat jelas ke dasar telaga.
Emang ada pesanan dari yang punya kepentingan gitu.
Begitu ya, bagaimana Miki menjalankan ibadah puasa seperti sahurnya jam berapa, buka puasanya jam berapa.
Dulu masih ada di pinggir-pinggir belum ada tenda.
Meskipun IMF mengatakan untuk pertumbuhan tahun ini mereka hanya mengalami kontraksi dan mencapai 5%.
Saya ditawarin Pak Dani Kosasi untuk bermain di Satya Wacana Salatiga.
Namun pada pasien dengan dispepsia organik,
Dalam sebulan, pengiriman dispenser batu ini bisa mencapai 5 hingga 10 ribu buah dengan harga mulai dari 125 ribu hingga 2,5 juta rupiah per buah.
Aneurisma yang pecah dapat mengakibatkan kondisi fatal.
Kalau Prabowo lebih banyak kemudian yang mendukung adalah perempuan.
Bisa dibayangkan ya bagaimana mirisnya kondisi saat itu.
Nah ini buat para pendengar tebas semua juga ya.
Berbeda dengan para penghobi lari atau jogging pada umumnya.
Kondisi global, disruption di pasokan.
Lebih baik gue usaha sendiri sama temen-temen gue.
Bila kau rasakan berkat doamu.
Ajarin lagi Kak Seto boleh?
Satu hal lagi, semua orang bisa berlatih OCR.
Iya, gue duluan. Gue duluan jauh, beda 3 bulan apa?
Pak juga Pak Cucu memang udah dipersiapkan lama sekali.
Pengadaan pipa TKDN di Pertamina.
Aku bilang, ya ini orang FIBA kagak ngerti, gue kagak punya media, gimana gue mau daftar?
Itu gimana perasaan pemain mungkin?
Pasalnya, heat stroke dapat merusak organ vital dan menyebabkan kematian.
Memang kontraksi yang dirasa terus-menerus, tidak berhenti.
Kelihatannya serius yang kayak ya serius tuh kayak tiap hari latihan.
Soalnya dari Tasik jauh kalau mau ke sini.
Habis itu hari ketiganya di draft kita, di draft.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Di dalam goa ada lafaz Allah yang terukir di atas goa secara alamiah.
Baik ya, semoga kita semua tidak terlilit pinjol begitu ya.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan dan tentunya hasil dari peraturan pelarangan ini.
Oh bukan, yang berbeda bukan reagens PCR-nya.
Nah, untuk mengetahui ketahanannya ya.
Kalau tidak salah itu ada kayak semacam kontraknya itu.
Cara penyajian kopi di Singkawang rata-rata masih dilakukan dengan cara tradisional.
Melainkan juga calon jemaah haji dari agen travel lain.
Mengurangi ketergantungan terhadap air tanah, penerapan zona konservasi air tanah.
Melaksanakan dan menyelenggarakan pasar murah.
Nah, karena itu memang perlu kita mendalami ya dan memanggil, mengundang orang-orang yang kita anggap punya kompetensi untuk menjelaskan soal tanaman ganja untuk kepentingan medis.
Untuk bisa memukul bola dan bermain golf dengan baik, butuh latihan serius plus ketekunan.
Industri yang ada di luar dengan.
Bukan hanya auk saja loh, tapi ada aneka kue basah lainnya nih.
Sebelum HPP baru tersebut diputuskan.
Jadi itu bisa dipakai juga untuk balik.
Ada kacangnya terus ada gula pasir.
Kabel yang mulai lapuk atau rusak karena digigit tikus.
Karena ada zoonosis juga di sana.
Menuju ke podium masing-masing.
Gambarnya yang memenangkan penghargaan ini, platform prize ini.
Pasalnya, setiap orang membutuhkan kalori dari pagi, siang, hingga malam, termasuk bagi mereka yang sedang dalam program menurunkan berat badan.
Saya memilih menu bestseller, lontong sayur.
Aku dulu kalau Banten yang paling tak ingat yang pemain kacamata.
Ke situ dengan akses satu pintu ya repot.
Tak hanya pada orang dewasa, penyakit diabetes juga mengancam kesehatan anak.
Nyatanya terdapat bahaya yang mengintai kesehatan Anda.
Di situ bisa perlahan dulu nih dikurangi sugar levelnya.
Atau setara dengan Rp14.000.
Jadi kami yakin di Jawa Timur.
Nah, porsi masuk ke yang ditabung nih.
Di sini terlihat bahwa jarum kiri dan kanan relatif sama posisinya.
Nih udah mulai berkeringat, bukan berkeringat karena capek.
Mulai dari ayunan hingga perosotan yang bisa dimanfaatkan untuk mengusir kejenuhan anak-anak saat menunggu waktu keberangkatan kereta.

Rawon sedap malam di Taman Bungkul, Surabaya.
Dan itu sudah menurut saya aksiomatis.
Jadi kebanyakan orang sini kan waktu pecahan.
Dan ku tetap pada salib itu.
Meskipun lebih aman dari gula pasir, namun takaran konsumsinya tetap harus dibatasi.
Penilaian lembaga survei apa pun hasilnya.
Kita tidak boleh mengambil keuntungan dari seorang yang lebih lemah atau kurang beruntung atau apa pun yang dianggap penipuan.
Meminimalisasikan kecelakaan lalu lintas pada saat musim penghujan.
Nah, sekarang saya punya nori di sini.
Membuat pertanyaan untuk tidak digunakan lagi di jalan raya.
Sempet ada yang bilang kayak gini gak sih?
Tapi sekali lagi bahwa kami belum bisa memberikan info detail terkait jumlah manifest penumpang tersebut.
Selanjutnya saya akan melihat dan mengikuti proses pengolahan mangut beong.
Setelah invasi 24 Februari kemarin.
Karena dia tiap hari mungkin lewat situ, karena dia tiap hari nyetir.
Saya ada juga Ibu Rima Agristina, Ibu Deputi.
Para pemudik mengaku lebih segar usai dilakukan hipnoterapi.
Kayaknya susah dapet duit deh.
Di balik layar antara Tuhan dan
Yang berikutnya, kami mohon maaf bahwa Ketua KNKT tidak bisa hadir hari ini.
Maka kemudian APD pada saat itu saya minta untuk bagi di puskesmas.
Mengenai langkah-langkah yang saat ini kita tempuh.
Oleh karena itu kemudian berkembang kesadaran.
Dan itu tuh belum tentu dibelanjakan untuk konsumsi.
Lu gimana ngelihat Patrick Beverley?
Saya merasa gitu karena saya berasal dari background keluarga yang beragam juga ya gitu.
Apa followers gue nambah kan?
Bagi pengunjung, beribadah di Masjid Namira serasa beribadah di Madinah.
Oh, tapi 2018 tuh sama tuh ya orangnya ya?
Yang kedua yaitu menyiapkan barang-barang yang dibutuhkan.
Menurut pengurus Masjid Cheng Ho, penamaan Masjid Cheng Ho ini terinspirasi dari Laksamana Cheng Ho, pemimpin armada dari negeri Cina yang datang ke bumi Sriwijaya untuk berniaga.
Jadi kalau dibandingkan dengan festival yang baru saja dilaksanakan oleh Perwira itu.
Nah, terus temen-temen yang dulu jadi lawan kalau pas SMA, beberapa pada diuntar gitu kan.
Dan kita harus selalu tetap menempatkan Tuhan di depan kita.
Gue kan si paling tahu data ya tuh.
Perbedaan-perbedaan itu menjadi konflik.
Jadi ekosistem baik di daratan maupun di lautan.
Tapi secara di atas kertas ya.
Dan itu sudah dikonfirmasi dengan ahli.
Yang memang tidak dianggap tidak memenuhi syarat.
Nih landaknya tuh dia belum mandi, kita mandiin dulu ya.
Jangan lupa untuk mencocol tempe gembusnya.
Harus bisa, jangan kemudian didiamkan.
Santo Yosep kalau nggak salah namanya itu.
Makanan yang ditawarkan beragam, mulai dari Western, Timur Tengah, Asia, hingga Nusantara.
Masih tetap pakai lontong, tapi katanya sih kalau orang sini disebutnya cemilan berarti ya.
Dan kita juga punya yang namanya Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Tentunya kita melalui serangkaian kegiatan.
Masalahnya bukan pada kecurangan teknis.
Cuma kita olahraga dalam keadaan perut kosong, dalam lemak kebakar, tapi beres olahraganya kita makannya barangan.
Resikonya kan kalau parasut itu kan terbuat dari waterproof ya.
Sepertinya kayak fairyland gitu tempatnya itu.
Memakan fufu paling pas jika didampingi dengan sup egusi.
Jadi emang ini benar-benar kita dituntut mengapresiasi pertandingan sepak bolanya itu sendiri.
Yaitu Saudara Joni T. Mama.
Ini supaya tidak terjadi hal seperti ini.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Salah satu teori menyebutkan bahwa lubang hitam terjadi akibat adanya proses evolusi bintang.
Dan melakukan juga pengujian sendiri, itu bisa mereka lakukan.
Nah, lu adjustnya gimana, Wid?
Lower income households particularly hard. For a household.
Kalau sekarang angkanya kayak gimana?
Sesuai dengan Undang-Undang 7, mereka yang boleh memberikan hak pilih yaitu.
Dengan perolehan suara hingga 16,72%.
Dan mereka sampai saat ini juga masih di bawah pembinaan BPIP. Untuk selanjutnya mereka nanti akan kembali nih ke provinsi masing-masing pada tanggal 23 Agustus.
Semua dibuat sesuai dengan standar FIFA yang sudah ditentukan.
Dan pada periode penggunaan vaksin AstraZeneca tersebut melalui surveillance ataupun monitoring pasif dan monitoring aktif yang dilakukan oleh KIPI, Komnas KIPI itu tidak ditemukan.
Sementara pemindahan aparatur sipil negara akan dilakukan secara bertahap.
Sebuah percobaan awal selama 4 bulan.
Dan di Jakarta ya salah satu yang oke lah.
Sekitar ini udah saya ukur tadi.
Mengingat ada informasi mengatakan bahwa truk menerobos palang pintu lintasan kereta.
Ternyata berubahnya lumayan, 1 poin.
Kayak nggak kuat dikit, bolanya ngangkat atau gimana?
Yang pertama adalah alasan historis karena memang sejak pemilu 1955 yang lalu.
Yang diawali dengan tahun.
Dan berhasil sekarang per saya bicara ini mereka sudah ada di Kairo.
Makanya jadi karena jam terbangnya kurang, jadi feelingnya juga nggak setebal yang jam terbangnya lebih banyak. Iya. Jam terbang.
Nah, kalau sewa rumah ataupun kos-kosan, budget yang ideal itu ada nggak sih, Mbak?
Dan harapan di setiap jenis pemberiannya, seperti perlengkapan ibadah sebagai bentuk harapan agar umat ulang. Seperti perlengkapan ibadah.
Tadi kan seperti ada mobil Rubicon yang coba disita untuk mengurangi biaya restitusi.
Sama mungkin kayak Andmesh ya.
Kalau pandangan Anda soal ini seperti apa?
Yang ketiga, tidak ada kaitannya trotoar dengan bangunan.
Kita bisa hitung harga berasnya pasti tinggi.
Upaya untuk meningkatkan jumlah polwan selama ini misalnya agar lebih sensitif pada perempuan dan anak.
Baik, terima kasih Mas Afriyadi sudah bergabung dengan Korean Corner di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Hanya waktu itu harusnya yang bagi-bagi itu dilacak dong, ini siapa sih kok seperti ini gitu ya.
Defisit anggaran meningkat karena penambahan anggaran untuk program makan siang gratis akan memiliki konsekuensinya sendiri.
Dan jika ada indikasi penyelewengan, akan ada tindakan tegas atas hal tersebut.
Karena ini kan tidak berhadapan langsung.
Yang akan menuntun Anda pada penemuan nubuatan terbesar dalam Alkitab.
Debt, get some advice or speak to the ATO.
Atas dasar harga berlaku yang mencapai Rp20.802,4 triliun.
Selain di restoran Jepang, ikan sidat mulai digemari masyarakat Indonesia.
Terutama di karyawan-karyawan startup ya biasanya ya.
Tanpa perlu menyalahkan dia.
Kembali lagi ke seberapa niat tuh sih bener selain networking juga.
Beberapa teori telah dikemukakan mengenai mengapa hal itu bisa terjadi.
Jadi underdog mentality tuh mereka tuh.
Sebenarnya bukan membebankan petani.
Yakni di kawasan Curah.
Saya ulangi, huruf I adalah untuk integrity.
Membuat olahan kuliner bebek populer.
Bagus juga masuk timnas.
Bahkan menurut data worldpopulationreview.com yang dirilis pada 2023, Indonesia menempati posisi pertama dengan tinggi badan rata-rata manusia terpendek di dunia, yakni 157,98 cm.
Itu lebih kepada gerakan-gerakan yang bukan gerakan atau program strength training.
Tidak hanya pemerintah, satgas dan juga masyarakat, semua pihak.
Yang saat ini adalah sebagai guidance counselor di SMP Advent 4 PAL 2 Manado.
Dan di situ juga ada Dewan Pengupahan di mana ada unsur Apindo.
Lebih dari 12% wanita yang lahir saat ini memang punya bawaan nih.
Dua sebab yang paling besar kematian di beberapa kabupaten tidak ada spesialis jantung atau spesialis stroke.
Karena sering kita ada latihan namanya 8-10 ya.
Dan awalnya itu waktu gue di SMA itu Apa? Berarti itu sempet, hah? Kenapa, kenapa?
Itu satu, saya kasih anu aja.
Ternyata memang kuahnya sangat kari.
Semoga memang merger ini memberikan momen yang tepat bagi pengusaha lokal untuk terus berkembang.
Setidaknya melihat kita masih bisa baik-baik saja.
Hal ini tuh pasti akan ada dampaknya.
Jadi dia kewalahan, dia harus melayani 3 kabupaten.
Karena kita akan simpan stok ini di Bulog. Ya.
Dewi Kartika, Sekretaris Jenderal Konsorsium Pembaruan Agraria.
Kan kalau di Cipayung kan biasa tuh.
Kayak jalan hidupku tuh bukan sebagai atlet profesional.
Persikota. Setiap habis pertandingan.
Namun sebenarnya berapa dari kita yang bisa disiplin menuruti perencanaan tersebut?
Kedua, mereka memiliki kualifikasi yang baik.
Kalau kepada rekan-rekan kami yang ada di masyarakat Indonesia di Denmark.
Lu jadi anggota gue deh.
Laju penularan yang pada ujungnya peningkatan kasus pada kelompok anak pada usia kurang dari 17 tahun.
Mengapa harus seperti itu?
Jadi gue malu nih kalau disebutin segitunya panjang gitu.
PPOP langsung itu atau langsung gimana? Atau nggak ada tawaran dari SMA lain?
Itu tidak ada sesi untuk kemudian mengakomodir.
Pengharapan akan kebangkitan untuk kemuliaan.
Berdasarkan angka-angka yang kita dapat,
Secara langsung apakah dirinya bisa bertemu untuk bertemu dengan pimpinan MUI.
Katanya lu di Indonesia gak ada temen.
Dari Pulau Jawa kita akan bergeser ke Kalimantan.
Sebenarnya ada sih apa namanya daftarnya ada.
Lebih baik dan berkurangnya kemacetan membantu memperkuat tren tersebut. Are a few hundred metres from school or a few hundred metres from the supermarket, from coffee, cafe shops and the like. We live a few hundred metres from the bar and
Jadi nggak sembarang naik kelas atau sekadar gengsi.
Rumah sakit kalau ada yang sakit misalnya. Sehingga semuanya ini harus
Dari pemerintah Kabupaten Muara Enim ini.
Dan kami sampaikan pada kesempatan ini.
Mas Revo gini, kita tidak menafikan banyak pujian kemudian yang disampaikan setelah Pak Prabowo belanja alutsista.
Siap untuk menyampaikan gagasan secara profesional.
Ya, kalau berbicara mengenai Ramadan, maka tradisi yang dilakukan tentu saja menyesuaikan dengan lokasi setempat ya.
Karena kalau misalnya harga di atas 6.000 seperti kemarin.
Selanjutnya Anda harus mengunduh bukti pemesanan, kemudian datang langsung ke lokasi.
Sampai tengah malam gitu, terus habis itu kayak paginya tuh udah nggak enak badan, terus kayak apa
Dan calon-calon pemimpin istilahnya begitu.
Karena mungkin ada beberapa kemungkinan.
Jadi sangat kecil kemungkinan jika dilakukan oleh masyarakat yang untuk kehidupan sehari-hari.
Maksudnya kalau motor kan helm desainnya itu di desain sedemikian rupa buat aerodinamis.
Sekalian gue ngasih tahu history dari sepatu itu.
Karena perang gerilya dan sebagainya kita cukup unggul.
Stereotip negatif dan kekerasan.
Ada ikan, ada pisang, ada daging, ada rempah-rempah.
Jadi nanti tinggal scan, datanya sudah ada di komputer base layanan kesehatan.
Tetapi bahwa di situ terjadi komunikasi, ya kita bisa melihat itu.
Nah, ini lagi pengembangan bikin kamar-kamar aja untuk ya bikin ya hotel kecil-kecilan lah gitu.
Ini main di tempat latihan lu gitu ya. Kan.
Transportasi gitu kan. Jadi gimana.
Cuma kegunaannya menjadi berkurang.
Dan gue bilang, bro, gila lu orang udah lebih dari 10 bro. Iya.
Oh iya, telur yang sudah pecah jangan diasinkan karena bagian dalamnya akan terkontaminasi.
Itu kan juga perlu pembekalan.
Terus nggak bau domba juga.
Memang kalau saya bilang sih gara-gara lingkungan ya.
Pada dasarnya, aturan tentang tata cara pengangkutan barang pada mobil penumpang.
Mas Anies nggak usah takut. Disebut aja angkanya berapa gitu loh. Kayak saya gitu loh. Jangan di bawah 5, sebut aja berapa.
Apakah kemudian bisa dipastikan tidak putus di tengah jalan nih?
Dengan cara yang serampangan atau ceroboh.
Sama persis baseball dan softball dan slow pitch itu sama, cara mainnya sama.
Dengan komunitas atau player.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan
Tentu Asosiasi Sepak Bola Argentina.
Waktu itu kan sangat under pressure banget kelihatan mainnya ya. Waktu final ya.
Termasuk dalam pembahasan adalah program makan siang gratis.
Kampung ekstrim ini mulai berdetak. Anak-anak berjalan di pinggir rel untuk menuju sekolahnya.
Bersemayam di antara gugus bintang Scorpio, Ophiuchus, dan Sagittarius di tengah pusat galaksi Bima Sakti kita, inilah lubang hitam supermasif Sagittarius A.
Untuk kursus di Satlantas Polres Pemalang ini
Ya lu berani ngomong kayak gitu ya lu harus buktiin sih.
Bahwa kita terus melakukan tracing aset.
Kepada Pak Niko untuk melanjutkan topik bahasan kita.
Memang benar ada 4.943 orang yang saat ini.
Saya di Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia.
Kita bahas fenomena ini dengan Reza Faturahman,
Karena pemerintah Denmark lebih menekankan proses.
Tetapi untuk bangunan-bangunan pemukiman inilah yang kita lihat kemarin, mohon maaf, di Cianjur, gempa dengan 5,6 magnitude aja sudah sekian ribu rumah yang mengalami kerusakan hebat.
Wah, berarti kita harus siap-siapin.
Ada sebagian orang kan healingnya melalui lagu ya.
Kalau pas ke SMP sih nggak ada mikirin basketnya ya, soalnya kan baru mulai SMP 1 juga kan.
Pembatasan kendaraan bergerak di jalan dengan ganjil genap.
Gak mungkin lah seorang Cibutet kalah sama Goliu.
Sehari bisa produce atau bisa buat berapa piece nih, Mas?
Baper lu main tenis baper.
Ini saya rutinnya memang 6 bulan.
Karena ini terlihat dari political engagement yang terjadi di situ.
Nah, kalau pengusaha misalnya dia akan apakah menimbun atau mengoplos.
Saya belajar sama daun, sama kertas gitu.
Of communities at that time.
jadi aku pakai foundation
Jam dengan tujuan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur sudah tiba lah.
Dengan harga yang sama, maka tidak ada kepentingan untuk melakukan oplosan tadi.
perbuatan pelaku curian yang menangkap pelaku curian
Umpama yang pasar tradisionalnya berjarak.
Ya, terus mikirnya juga nggak bakal yang into basket banget gitu kuliah. Tapi ternyata gara-gara tanding juga ketemu yang lain-lain, aduh bagus gitu kan segala macam.
Inilah nanti yang kita harapkan bisa sebagai instrumen untuk mencegah mereka yang sakit.
Wilayah Asia Barat terdiri dari 18 negara, di antaranya Azerbaijan.
Jadi kita akan lihat sama-sama dalam 3 bulan ke depan ini panen ini hasilnya seperti apa.
Nah, jadi sekarang kita konsentrasi untuk mengatasi masalah kemanusiaan ini.
Nah, menariknya ya, ternyata kalau perempuan itu karakter ketika di Twitter.
Berkaitan juga dengan nafsu makan, berkaitan juga dengan kemampuan dia untuk mendeteksi zat berbahaya.
Nah, ini tadi yang saya kembali lagi bahwa sampaikan sebanyak apa pun Basjar memposting.
Misalnya kalau di paslon 02 kita selalu fokus pada program makan siang dan susu gratis.
Kelihatan sekali bahwa pemerintah memang ingin melangkahi putusan MK.
Saat ini menu Nusantara sudah bersaing dengan makanan mancanegara lainnya.
Inilah pernyataan Capres nomor urut 01.
Orang sipil. Nggak ada sih keluarga yang dari tentara polisi itu nggak ada.
Iya, dan untuk dapat.
Orang ini pulang ke rumahnya sebagai orang yang dibenarkan Allah.
Dan itu pun ditekan oleh Kementerian BUMN.
Supaya nanti begitu di hari H.
Ini bagaimana ini konstelasinya ke depan, Bu Retno?
Bahkan ke seluruh pelosok Nusantara.
Menemukan bahwa perusahaan telah mampu mengurangi biaya sebesar 99.
Nah, stoknya terbesar tuh ada di Ukraina. Nah,
Perjalanan. Nah, saya dulu ya. Selain mobilnya, pastikan juga ya pengemudi dan juga penumpangnya semuanya sehat.
Yang diusahakan sekecil-kecilnya.
Kali ini saya akan diving di dalam laut.
Nah, itu ada peran pemerintah yang sudah kemudian diputuskan oleh pengadilan.
Sudah lebih dari 3 tahun, Sarlan Abdul Rahman menanam vanili di pekarangan rumahnya di Kecamatan Sawangan, Magelang, Jawa Tengah.
Jadi detail-detailnya itu akan mengisi ruangan dengan hal-hal yang kita bisa minati, kita inginkan, dan kita banggakan.
Maksudnya kalau di Jakarta kan ada misalnya Perbanas masuk ke PJ atau ke SM gitu kan.
Jadi nggak mungkin kan kalau pembalapnya cuma dua, cuma tiga dibikinin kelas khusus.
Mengatakan strategi Working for Women.
Jadi ini harus segera kita akselerasi.
Menurut gue pengen lihat dia di NBA nanti sih.
Meski kedua gadis kembarnya sama sekali tak memiliki turunan daerah seni dalam mendalami dunia pewayangan.
Karena mungkin juga ada yang mereka tidak teliti glycemic index-nya bagaimana.
Mas Farouk sudah 10 kali ada di bulan Ramadan di Turki khususnya.
Sekarang kan memang kalau kita dari awal kita sangat committed gitu dengan melanjutkan program ekonominya Pak Jokowi.
Dikenakan tarif masuk sebesar Rp20.000 per orangnya.
Sirekap itu adalah informasi.
Tapi Pak Wamen, ini sejak tahun 2022 kan sudah dilakukan kan transformasi di bidang kesehatan.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Biasanya bakpia di pinggir jalan utama mempunyai merek berupa dua digit angka.
Kekayaan spesifik dari penyakit yang ada di Indonesia.
Keberadaan pengaruh Hindu di lokasi yang menjadi cikal bakal Kampung Pulo tersebut.
Akhirnya dari situ dia kayak, wah ini sepatu Air Jordan.
Banyak juga yang tetap memilih datang dan berlatih langsung di tempat pusat kebugaran atau fitness center.
Seperti pengajian anak-anak setiap sore, pesantren kilat, tadarusan,
Bahasanya menarik dan sesuatu yang dimunculkan di TikTok itu biasanya sesuatu yang menyenangkan gitu kan.
Di laboratoriumnya, ya, intra analitiknya sama, yang di laboratorium sama yang dilakukan ya.
Terus tempatnya juga nyaman, banyak pohon juga, teduh.
Untuk menjadi leader dengan caranya sendiri gitu.
Nah, kalau menjelang buka, kita punya pilihan yang mungkin agak lebih ringan-ringan aja mainnya.
Mulai tanggal 15 sampai dengan tanggal 30.
Apa ini orang Bandung deh, Chen.
Di Yogyakarta, daerah Patuk dikenal sebagai sentranya bakpia.

Tadi adalah mengubah gitu ya.
Bisa digelar tanpa acara makan besar bersama.
Bu Mas Dalina, ini tentunya akan menjadi sebuah peringatan untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Yang saat ini menjadi alun-alun Kejaksan menjelang waktu berbuka puasa untuk memproklamasikan kemerdekaan.
Nah, sekarang aja ini mungkin Mercedes lagi turun.
Jadi kita menghargai bahwa pemerintah memberikan opportunity untuk kita menaikkan harga.
Terus sebelum gue berangkat, kalau nggak salah sih seminggu sebelum berangkat.
Cuman dari situ Sultan tuh kayak buat apalah ngomong-ngomong lah sama Coach Rajko, pengen lebih baik, pengen ini.
Ini menjadi satu kesatuan untuk bisa bicara terkait soal kebijakan-kebijakan itu tadi.
Sedang di dalam kampung umumnya memilih merek.
Kurang lebih 2000-an, Mbak. 2000 piece kurang lebih.
Boleh, jadi nggak boleh terbawa arus, tapi harus selalu apa ya, aktif buat cek fakta juga ya.
Enteng jodoh dan enteng rezeki karena weton ini dinaungi oleh dua kodam.
Sebagai awam sih memang harus hati-hati juga sih.
Tapi yang ketiga, jangan sampai juga industri dalam negeri termarginalkan terus.
Bahwa posisi PDIP jelas mendukung sistem proporsional tertutup.
Diawali dengan proses peregangan otot, anggota tubuh tiap capaska digerakkan.
Namun kalau untuk kereta api lokal itu di jam 6 tersebut menuju Cicalengka biasanya tidak begitu padat, Mas.
Kalau harga beras itu tidak mau naik terlalu signifikan.
Jauhi kaca, kemudian benda-benda yang menggantung atau rak buku, lemari furnitur yang besar yang bisa saja ambruk dan terjatuh.
Ketolongnya kan gue juga, ketolongnya juga gue main kan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Atau di luar itu ya, menurut saya tidak ada yang toksik.
Maupun distopia atau dunia terbuka.
Kalau kita beli tanah masa nggak disertifikatkan?
Terlepas dari apa pun kepercayaan Anda tentang cara mengatur curah hujan,
Terus pas tahun ketiga itu.
Seperti armada yang saat ini saya naiki masih menggunakan AC alami, yakni angin sepoi-sepoi.
Hasil otopsi sudah ada, tinggal bagaimana melengkapi bukti-bukti lain yang itu bisa direkonstruksi nantinya.
Bisa jadi terlalu elitis dan terlalu politis gitu.
Beratnya ini bisa sekitar 4 sampai 5 kg.
Namun pemerintah masih tetap menolak wacana legalisasi ganja untuk medis.
Tapi kalau ada yang pengunjung mau main sama Mas Owi bisa nggak sih di sini?
Bahwa anggaran yang sebesar ini tidak sia sia saja begitu.
Pada penderita diabetes yang terkontrol.
Ini tarik, samain dulu, nah baru giniin dikit aja.
Dan sesimpel misalnya gue jalan-jalan ke mana, gue udah bukan dikenal Rico Spinboy lagi tuh.
Ataupun kayak lebih crispy gitu, kriuk-kriuk.
Dengan cara ya berziarah itu.
Acara INM sendiri itu tujuannya itu kita mau gimana ya?
Itu kan digerakkan dari sosial media.
Mengguyur sejak siang hingga malam. Untuk mengetahui informasi selengkapnya terkait kondisi banjir.
Ada cumi, daging cincang, udang, bakso-bakso kecil,
Dan kita lihat bersama lah ya, kalau mengacu data survei kami.
Kemudian juga tentunya Badan POM sebagai satu institusi pengawasan.
Itu yang terjadi di tahun 2017 kan.
Cuma jawab setuju atau nggak setuju.
Juga melakukan penyelidikan terhadap afiliator lain?
Paslon 1 Cak Imin kira-kira bagaimana untuk bisa merebut suara hati swing voters dan juga undecided voters?
Jadi itu melakukan ruaya tahunan dari mulai dari Australia.
Wah, gue di situ, bro, sorry jangan tersinggung ya. Oh. Lu dinas kebersihan? Iya bang, gue tukang sampah. Gue langsung minta nomor teleponnya, ngobrol-ngobrol. Oke. Jen, sorry.
Namun mungkin Anda ingin mengembangkan teknik yang sangat baik.
As you can work hard, you can succeed in anything, but you just have to want it. Yes. You know, some kids, they Yeah.
Ya, Pusdiklat. Jadi fokusnya itu di pendidikan sama jalurnya basket pas itu.
Itu termasuknya agak lumayan juga ya.
Karena di sini difasilitasin alat buat ngedit, komputer, dan kamera segala macam.
Baik, Dono, bagaimana kemudian dengan kebakaran hutan yang menyebabkan kabut asap ini di Kota Palembang?
Karena beberapa kali juga sudah disampaikan.
Yang memberlakukan retribusi atas properti sewaan jangka pendek.
Bisa berjalan bersama-sama dan bisa merupakan suatu gambaran yang baik.
Sehingga tak ada residu atau sampah yang terbuang.
Bersama-sama dengan kita ada di dalam tubuh kita tadi disampaikan dalam ayat tadi.
Maka mobilisasinya akan dibatasi.
April 20, Maret 2020 ya, Mbak.
Toh dia juga punya tim-tim ahli.
Amnesty International Indonesia mencatat setidaknya ada 80 kasus serangan teror cyber.
Surya dapat mengantongi omset hingga 30 juta rupiah.
Madu memang sebaiknya tidak dimasak karena kandungan karbohidrat.
Nah, misalnya di daerah Seminyak, daerah Canggu dan sebagainya, mereka banyak komunitas warga negara asing di sana.
Tapi untuk snack dan cemilan, nah, ada daunan di daunan ini.
Mencantumkan guru berdasarkan instrumen dan lokasi.
Ini terjadi karena tadi ya kalau kita tahu krisis ekonomi di Tiongkok itu salah satunya disebabkan oleh informasi dan investasi di sektor properti.
Mereka untuk apa misalnya merepeli motor. Ya.
Kekuatan kaki dan keterampilan tangan juga diperlukan.
Selain itu, pengguna harus menentukan daya yang diinginkan. Pembayaran juga dilakukan di aplikasi tersebut dengan memotong saldo yang ada.
Terima kasih sekali untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak Arief.
Menjauhlah dari gedung, kabel listrik, tiang listrik, kemudian lubang pembuangan, dan saluran bahan bakar dan juga gas.
Suka aja makanan di sini gitu loh.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Publik, tapi akhirnya tidak ada yang.
Ya kita saling-saling makasih lah gitu.
Ini adalah mempunyai kadar tetrahidrokanabinolnya di atas 18.
Itu nanti harga bergerak naik seperti yang terjadi kemarin.
Pada saat mudik maupun balik nanti semua kantor kita akan kita lengkapi juga toilet-toilet peturasan.
Kalau kita mau bulatkan ke atas itu 45 mentok-mentoknya ya sehari.
Ngebebasin dia untuk melakuin apa yang dia suka sih sebenarnya.
Kita nanam biji semai dulu di tempat yang sana tadi.
Berikutnya, kabar terbaru datang dari Kementerian BUMN.
Dan kepada beberapa orang yang menganggap dirinya benar dan memandang rendah semua orang lain.
Karena pada dasarnya dinding roster tidak memiliki struktur.
Konflik dari setelah Uni Soviet.
Ini ada di Balai Kota saat ini.
Jadi kayak selalu ditutup atau lampunya juga dimatiin.
Dia masih pengen lihat saya main basket.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan.

Sementara kalau kita menggunakan transportasi publik, bahkan harus jalan kaki di trotoar, itu masih terputus.
Pada akhirnya kemudian misalnya muncul bukan kesadaran, bukan mencari kebenaran, tapi justru berada dalam pembenaran salah satu pihak gitu.
Ada minyak saminnya itu loh yang bikin.
Kan masih lama, kan omongan bisa berubah, bener gak?
Ini apa namanya, kalau polisi kemudian tidak mau menerima laporan saya, ini akan menjadi blunder terbesar, saya bilang.
Kan banyak penembak rifle, pistol tuh kan target dia mau.
Kegiatan takjil juga dilakukan dengan protokol kesehatan ketat.
Mudah-mudahan dengan mengikuti beberapa tips ketika terjadi gempa, mitigasi bisa dilakukan dan Anda juga bisa selamat dan bisa berkumpul kembali bersama keluarga.
Selain kegiatan rutin sholat berjamaah,
Ada yang harus dikorbanin untuk hasil yang lebih besar gitu ya, Mas Awi.
Sementara untuk awuk harganya Rp10.000 untuk ukuran dus kecil.
Sutomo juga menjadi yang paling senior secara pengalaman.
Jadi itu Mas yang merupakan problem kita bersama.
Kalau kita bicara tadi Bapak katakan ada variable tambahan buat para petani.
Tapi juga jangan dipegang terlalu kendur.
Kemudian Undang-Undang Dasar 45.
Exciting juga sih gue bakal nonton si ini sih, si Josh Giddey sih.
Terancam juga nyawa kita gitu. Nah, artinya.
Saat ini, Mbah Sum bisa disebut sebagai pembatik tulis tradisional tertua.
Seperti biasa, ia berjalan kaki sejauh 14 km.
Sehingga terjadi degradasi kebudayaan.
Itu sebenarnya apa sih yang membuat lu kayaknya hati lu pengen banget itu untuk buat event dan kayak maksudnya tetap jalanin event itu loh?
Mereka berjibaku siang malam bahkan untuk melakukan pemadaman.
Tentang Undang-Undang Cipta Kerja ini yang tidak pro terhadap rakyat.
Harus steril dari aktivitas jual beli.
Ada apresiasi dari kedua belah pihak.
Dan kebetulan juga kan apa namanya, kalau mungkin kita bandingin transportasi publiknya udah jauh lebih nyaman lah.
Terbukti ada beberapa pemain yang baru dan pemain-pemain yang di under 23 kemarin juga ada beberapa yang tidak dipanggil.
Tapi untuk alutsista udara pertahanan udara kita.
Bumbu rendang, dan kerupuk.
Mencerminkan bahwa kita sebagai negara muslim terbesar dan negara demokrasi.
Sekarang untuk buangan sampah.
BJ Armstrong itu kan sama Horace Grant sempat satu tim di yang era pertama.
Banyak voli banyak. Nah, kalau menembak emang gimana? Latihannya gimana orang?
Penganan yang terbungkus daun ini terbuat dari pisang yang telah matang.
Seiring sudah semakin dikenalnya pickleball di Indonesia.
Ada beragam jenis metode penanaman rumput laut yang bisa dilakukan.
Kok bisa sih Miki ada di sana ini, gimana ceritanya ini Miki lagi kuliah?
Juta downloaded di Indonesia.
Tetapi fakta fakta di lapangan pemberdayaan polisi wanita ini masih juga masih sangat minim sekali.
Menurut Rizal Nur, manajer Divisi Manajemen Lalu Lintas PT Citra Karya Jabar Tol,
Kasur memang jadi tempat ternyaman untuk istirahat setelah seharian beraktivitas.
Ya kalau aku kan, ya kalau latihan sih udah enggak lah, udah jarang ya.
Bicara hewan peliharaan tidak jauh-jauh dari kondisi kesehatannya.
Gimana pesan politik yang saya sampaikan tuh kalau kita ngomong relasivitas dengan kaum Gen Z itu sangat-sangat relate gitu, Mas.
Posisi berkendaranya ada di sebelah kiri jalan.
Pertama-tama, cuci beras ketan dengan air bersih.
Gejala tertinggi lima besar gitu.
Selamat malam, Mbak Putri.
Dalam laporan kesehatan nasional 2023-nya, ditemukan banyaknya dokter umum yang mengalami kejenuhan akibat tekanan yang besar.
Ya, Mas Di Olimpik. Itu Olimpik itu udah nggak ada yang ngalahin, Mas. Aku sebulan itu setelah wejangannya.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Untuk melihat pasar dan siapa yang menawarkan kesempatan yang lebih baik.
Tentunya kami akan mempunyai gambaran yang lebih lengkap dengan pembuktiannya gitu ya.
Untuk filmmaker umur 13 sampai 18 tahun.

Menjabat gitu ya sebagai presiden dan juga wakil presiden.
masjid mungsolkanas berdiri sejak seribu delapan ratus enam puluh sembilan silam
Jadi.
Terus dia penting, dia mementingkan ini juga sih.
Yang lebih urgent dibandingkan dengan bansos sendiri, Mas?
Untuk bisa mendapatkan keterampilan ini.
Jadi di tempat ini nggak ada bumbu rahasia, semua.
Sama macam semuanya di daerah sini nyelang juga atau bagaimana?
Saja kita butuh isiannya pemirsa. Di sini saya sudah punya kornet.
Atau telepon ke WhatsApp di +1 224 222 07.
Mereka paham dan dalam sejarahnya.
Melalui kritik misalnya mereka bisa mempertanyakan.
Dimonitor oleh orang apartemen.
Di depan Gereja Katedral Makassar.
Meningitis ini adalah juga penyakit yang juga endemik di Saudi Arabia.
Kita muda dan kita punya.
Dan salah satu tempat yang dianggap sebagai tempat menabur disinformasi itu ada di platform TikTok.
Trauma bonding ini sendiri itu adalah hubungan yang apa ya, antara abuser dan victim atau pelaku dan korban.
Kita ada 16 artis ya.
Jadi kalau madu sih ya kita cari madu yang ada izin edar aja.
Tapi di situ banyak juga kebutuhan masyarakat untuk melakukan agroforestry atau sifatnya perkebunan lainnya.
Kita kan biasanya chaos itu di tahun baru.
Karena relatif datanya lengkap.
Sekolah harus menjalankan protokol kesehatan ketat.
Jadi menurut saya ada tiga hal yang harus diantisipasi.
Bahwa Anda perlu untuk menyiapkan dana darurat yang lebih banyak.
Kurang lebih tahun kemarin tuh pas lagi demam.
Kami akan turun bersama-sama.
Melawan Prawira Bandung kemarin.
Berapa dijanjikan oleh si orang kaya luar biasa ini, Bu, ke para caleg-caleg ini?
Di dalam masjid, salam diucapkan.
Apalagi kalau tidak dalam posisi berkuasa.
Dan ini masih dilakukan tracing terus oleh penyidik Barreskrim.
Jadi sebenarnya mungkin kalau misalnya teknologinya itu semakin berkembang, nantinya akan affordable.
Ini memudahkan pembeli yang datang langsung ke lokasi untuk memilih ikan bawal yang diinginkan.
Karena kita menggunakan margarin, telur, dan tepung terigu.
Se-excited apa sih menyambut?
Untuk menghilangkan dosa zina.
Tahun 2024 nanti naik lagi.
Simbol kemegahan di bidang olahraga bagi rakyat Papua.
Dan wajib didampingi orang tua bagi anak-anak.
Jadi dari situ kelihatan kayak.
Pas awal awal ada rumor itu kan kalau Stapak bakal mundur itu ya langsung tim tim nawarin sih sebenarnya.
Ketika mie keluar dari mesin cetak, kipas-kipas agar mie tidak menempel satu sama lain.
Setelah Menteri Ingrid Steud menganggap hal tersebut.
Sebelum saya akhiri, saya mohon maaf sebelumnya yang mulia.
Proyek jalan tol ini kalau kita bicara jalan tol Medan Kuala Namu.
Biar gaya, biar ada penyegaran juga sih Chan sebenarnya.
Antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Arab Saudi.
Oke, sekarang saya masuk ke situasi sekarang.
Digitalisasi, IoT, teknologi harus menjadi berdampingan dalam aktivitas pertanian kita.
Lontong lemprak lengkap dengan segarnya es teh. Murah.
Kalau lu kan 3 tahun di sana sudah melihat gak sih?
Pencipta kita sangat mengasihi kita.
Wisata Taman Nasional Baluran tak melulu hanya menawarkan pesona alam liarnya.

Atau dipisahkan dalam rekening yang berbeda.
Itu bisa 600 sampai 700. Hari biasa 400 sampai 500 lah. Waduh, kalau omset di atas 2 digit lah. Jadi, ya. Terletak di salah satu halaman ruko di Jalan Hayam Wuruk,
Dan mau tidak mau memang kebijakan fiskal berperan besar dalam kondisi seperti ini.
Menjadi warning bagi beliau berkarakter toksik.
Mereka menyiapkan aneka kue untuk disuguhkan ke tamu saat perayaan Imlek nanti.
Nah, Konservasi Indonesia, apa tujuannya dalam melestarikan hiu paus ini dan kira-kira nanti kerjasama.
Jika engkau giat mencari jalan keluar juga untuk masalah orang lain.
Ya langsung aja kita panggil adminnya Basketball Daily Dose.
Jadi saya curiga di situ.
Terus kasih yang ketan. Oh, udah.
Memiliki masa kedaluarsa hingga dapat menyebabkan diabetes jika dikonsumsi berlebih.
Mungkin si Pelinka mikirnya kan si LeBron kan.
Sehingga dalam politik anggaran ada persentase yang mesti disiapkan agar anggaran kita bisa cukup untuk bisa memenuhi.
Jadi pada saat awal acara mereka akan merepresentasikan pakaian-pakaian itu yang ditonton oleh banyak orang.
Jadi yang kita sudah berhadapan-hadapan dengan krisis iklim.
Bedah itu juga macam-macam.
Ini hanya bisa diatasi salah satu caranya dengan peningkatan produksi dalam negeri.
Tapi ini pelan-pelan masuk ke streetball ya.
Tapi bersama-sama mulai belajar berhitung, membaca dan menulis sejak usia dini.
Ada ini ya Pak, apa data-datanya yang harus di-provide ya di dalam.
Tadi sebuah rangkuman mengenai Secercah Harapan.
Ini rekaman tidak sampai dengan akhir.
Membawa sesajen, dan lain-lain.
Mbak Prita, terakhir terkait dengan menabung ya.
Tempat penitipan hewan memang banyak, namun tidak semuanya menerima penitipan reptil.
Sekarang kalau seumpamanya ada pemain yang bagus tapi tidak dipanggil karena ada permasalahan personal yang tidak terlalu signifikan.
Dijalankan, tapi saya juga bisa memahami.
Dalam penyajiannya, potongan kupat dan tahu biasanya akan ditambahkan tauge serta kerupuk.
Sampai akhirnya mungkin anaknya nanti berkeluarga.
Ada dua hal yang membuat kemudian jadi ricuh.
Meyakini itu bisa terjadi.
Karena kami sudah bersertifikasi, ada license-nya.
Melewati link yang sudah yang ditautkan di website ataupun sosial media resmi LRT Jabodebek.
Ini kalau udah dengerin ini langsung chat gue ya.
Udah menemani gue di WFH ini.
Dan semua orang tuh pernah mengalami.
Sementara terkait pemasangan chip masih akan didiskusikan lagi.
Itu hanya ingin menjadi punya perilaku.
Emang itu, begitulah disituin tempatnya zaman dulu.
Indonesia sendiri sudah banyak sekali leaders leaders di bidang konservasi ya.
Selain kerap menjadi buah tangan seusai ibadah haji dan umroh,
Barat memiliki kurang lebih 2.000 hektare lahan kebun kopi.
Lantas, siapa itu Danacita dan bagaimana profil keuangannya? Kita lihat bersama.
Tugas Badan Pangan itu kan memastikan.
Kalau bahan bakunya bagus, harganya pasti harusnya lebih rendah.
Nah, berdasarkan tema tersebut itu.
Memilih hal-hal yang salah dalam hidupmu.
Semoga penyelenggaraan KTT World Water Forum ke-10 di Bali bisa berlangsung lancar dan memberikan manfaat ke.
Apa yang sebenarnya ingin disampaikan dari Presiden kepada ketiga baca pres ini.
Apakah melalui langsung di sekolah?
Nah, ini tampaknya cuan banget nih gitu.
Agama kita yang ada di Arab yang sudah mukimin ataupun warga-warga Indonesia yang sudah ada di sana.
Cuman ya akhirnya berlanjut sampai SMA, SMP, SMA gue main.
Gue ngeliat sih ya kalau regenerasi itu.
Itu katanya menjadi salah satu faktor baik.
Karena saya kena kalau ngelatih anak atau orang yang dekat sama saya.
Sejak dulu Masjid Cipaganti memiliki tradisi buka selama 24 jam.
Lalu, ungkep daging malon selama 15 menit hingga bumbu meresap.
Ada juga kolam renang untuk anak-anak.
Pesan makanan dari restoran. Jadi restorannya tetap buka.
Benefit overall.
Cara membuat sop buah di kedai Jalan Letnan Harun Indihiang ini nyaris sama dengan sop buah pada umumnya.
Menambah gurih kulineri kuah bersantan ini.
Sajian yang disajikan selama bulan Ramadan ini memang sengaja dibuat dari mancanegara.
Untuk Sister Linda di Sandakan, Sabah, Malaysia, terima kasih.
Kalau Kejurda itu pembalapnya nyampur atau cewek sama cewek?
Hal itu juga sempat dirasakan oleh para petani di Desa Goblek.
Hanya Rp18.000 saja.
Ceritain dong liburannya dong.
Bikin lagu, nah aku mulai bikin aransemen juga buat Trust.
Jadi olahraga yang tidak membutuhkan beban berat.
Baik melalui telepon dan SMS, juga surat dan email, Facebook, serta WhatsApp, dan jejaring sosial lainnya.
Is in part related to the type of influenza that's circulating.
Kini setiap Ramadan, aneka takjil bisa ditemui hampir di seluruh penjuru Nusantara.
Apakah dari Kementerian Kesehatan maupun kepada pemerintah sendiri, AstraZeneca pernah menyebut hal tersebut sebelumnya?
Lumuran saus pempek Tornado Hot Lava juga bisa dipilih mulai dari level pedas biasa hingga yang super pedas.
Tadinya kita mau relokasi dari Rempang ke Galang.
Mulai dari taman yang kecil sampai yang besar di wilayah perkotaannya.
Jumlah warga Australia yang hidup dengan obesitas.
Tapi kalau online kan ada ya ada mesti ngeset studio, ada mesti bikin artistik, ada mesti siapin kameranya, siapin sistemnya untuk live streaming.
Tahun depan berarti sama Vildan bareng ya.
Karena di ayat yang selanjutnya lagi dikatakan bahwa itu berlapis-lapis.
Air yang terkontaminasi dan dikonsumsi manusia dalam jangka panjang dapat menimbulkan penyakit.
Akibat adiksi atau kecanduan smartphone.
Dalam tanda kutip bola nemu gitu ya, bukan.
Sesuai dengan bentuk yang di request lah dalam tanda kutip ya Pak.
Loh, tapi kok saya masih salah ya?
Halo sahabat Kata Data, ini adalah episode baru dari podcast Dapur Kata Data.
Bahkan mungkin yang tinggal di sana orang pribumi paling orang-orang Menak kan gitu ya.
Mengelola apartemennya juga gitu. Ada bukti memang saya beneran beli seperti itu. Dan itu bahkan beberapa hari yang lalu.
Kalau harganya masih naik, Bapak Ibu juga saya minta Bulog, Bapak Ibu Gubernur, Bupati dan Wali Kota juga bisa menggunakan anggarannya untuk
Hal-hal yang sifatnya wajib tadi itu harus di-pool dalam satu rekening yang terpisah dengan hal-hal yang sifatnya bisa ditunda.
Katanya ini uang nggak bisa dipakai.
Selain itu, ada Rusia, Bangladesh, hingga Maroko mengecam tindakan Israel.
Jadi kami melihat memang ada kebijakan yang kemudian membiarkan terus-terusnya terjadinya kebakaran, sorry, deforestasi.
Apa yang membuat Victoria tertarik?
Pertanyaannya Pak Niko, mengapa hal itu menjadi tantangan utama?
Itu adalah isu yang mendapatkan engagement terbesar kedua.
Saya akan berbincang dengan Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi.
Serta sharing kepada anak-anak di Desa Lontar.
Sementara baru 2.000 US dollar atau sekitar 30 juta rupiah yang berhasil ia tarik.
Chan, menarik nih kalau ngomong NSA nih sekarang ya. Iya.
Aku ngerasanya kayak lebih mual dan kurang enak badan sih kayak gitu.
Pengunjung di tempat ini untuk merasakan kejadian di masa lalu.
Dari Cikopo itu bisa masuk tol.
Namun banyaknya titik yang terbakar tadi membuat mereka kewalahan.
Setelah dicuci bersih untuk menghilangkan tanah merah yang menempel, telur bebek disortir lagi.
Sebenarnya beberapa sektor rawan seperti di hiburan malam ataupun tempat peribadatan masih sangat dijaga kapasitas.
Atau juga misalnya pedagang mie keliling.
Andai Pras ikut main sama Coach Gibi waktu itu ya.
Chan, ini info buat lo aja ya, 34 itu berarti kalau mau masuk komplek, kan orang mah masuk gerbang dulu, masuk jauh ya.
Nasdem atau PKB gitu di rapat itu.
Sepintas tak ada yang berbeda dari tenda kaki lima pada umumnya.
Saya nempel sama dia, dia nempel saya terus.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan,
Walaupun saya bandel gitu ya, karena sering telat atau apa.
Kaiseki maupun omakase adalah istilah Jepang dan mengacu pada gaya makan.
Perangkat teknologi mutakhir berbasis Internet of the Things biasa terpasang di lahan lahan milik warga.
Barangkali tidak apa ya, bahasa Jawa itu nggak cucuk.
Hidroponik ini juga dapat dinikmati oleh masyarakat umum.
Untuk besi polos itu panjang tekukan atau apa tekukan lah. Tekukan.
Dia banyak menginspirasi banyak orang juga.
Laporan yang dikeluarkan oleh Australian Council of Social Services atau ACOSS menunjukkan orang tua tunggal.
Selanjutnya tinggal menunggu kacang hijau, ketan, dan santan matang. Setelah matang, wah, saya penasaran.
Mereka ini sama juga tersebar di berbagai penjuru dunia.
Jadi ini tes yang kita harus lakukan di PSSI.
Itu rookie. Abraham 2016 pertama itu dia.
Teman-teman yang dengerin ini jangan lupa dibagiin ke teman-temannya.
Gugatan uji materi di MK.
Ko Jojo tinggal jawab setuju apa nggak setuju, sama kasih alasannya kenapa.
Basah kuyup oleh keringat. Tekstur tanah yang amat licin akibat hujan semalam membuat saya harus melangkah dengan sangat berhati-hati. Meski sudah berhati-hati, namun ternyata
Selanjutnya kita akan melihat slide tentang soal emotionnya nih.
Saya nanti mau bungkus ya, Bu, buat oleh-oleh.
Berikut ini laporan selengkapnya yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon bagi SBS News.
Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport.
Itu adalah mengekstraktif alam.
Kemudian juga kita bicara lagi terkait dengan bagaimana infrastruktur.
Semacam tabungan simpan pinjam berbasis digital.
Kayak gue layup layup sendiri, bolak-balik gitu, tapi bener-bener sendiri gitu.
Dan itu yang belum pernah dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Airnya surut terus dia terjebak gitu ya.
Karena kan peralihan konsumsi yang sebelumnya ada di rumah tangga.
Juga dilarang makan dan minum.
Tempat kayu yang difungsikan untuk memasak beras ketan.
Maka nanti petaninya, peternaknya akan berhenti berproduksi.
Kondisi jalan cukup luas dan masih bagus.
Jadi yang harus banyak dilakukan oleh Puskesmas bukan mengobati, tetapi menjaga masyarakat tetap sehat.
Pernah ada prediksi bahwa mungkin saja Prabowo menang tapi didiskualifikasi Gibrannya dari cawapres misalnya.
Tapi saya maunya yang ringan aja, udah keberatan soalnya.
Beliau menyebutkan bahwa dalam melakukan transisi harus dilakukan dengan cara masing-masing.
Yang memenangkan Real AusInd.
Pemerintah saat ini di yang tahun dua ribu.
Nah, nanti setiap pembelian barcode-nya tadi tinggal di scan.
Di antara produk komoditas pangan, ada juga blok khusus kain dan busana muslim.

Kemudian bagaimana kita juga memegang.
Kayak lu siapa baru mau mulai minta sponsor gitu.
Selain itu tidak perlu mengobrol dan jangan lupa cuci tangan sebelum makan.
Karya saya selalu menunjukkan tentang.
Ya kan, dibikin gesekan dikit ribut.
Nah, terkait dengan seberapa pentingkah Pak Badan Pangan Nasional melakukan kesepakatan selling price.
Salah satu kunci rasa gurih ro'olua adalah santan kelapa yang dimasukkan setelah ro'olua.
Ali Budimansyah itu besar di basket.
Karena pada saat itu, wilayah Bandung Utara dan Bandung Selatan.
Untuk segera SMS atau telepon ke nomor AWR di
Ya Kak, jadi yang pasti gempa di Sumedang ini dipicu oleh aktivitas gempa dangkal.
Kabarnya pemerintah ngomongnya gitu ya.
Tapi kualitas sebagai orang bola, insan.
Jadi tadi kami ziarah ke Said Abdurrahman atau Mbah Sambo, kemudian juga ke tempat makam Adipati Tejokusumo.
Presiden Joko Widodo menggelar sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara Jakarta pada Senin 26 Februari 2022.
Pokoknya datang aja, harus nikmatin sendiri karena saya nggak bisa nerangin kayak gimana setiap sudut ditakut-takutin, bikin semua suaranya dan segala macam.
Ngomong-ngomong sekarang kan sudah selesai menjalankan tugas.
Dan juga mereka berputar gitu.
Kayak wah seneng juga ternyata ya basket ya kayak gini ya.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual, Bob Azam, Wakil Ketua Umum APindo Bidang Ketenagakerjaan.
Setiap hari, satu kapal paling banyak bisa mengangkut hingga 20 penumpang beserta barang-barang dagangan atau belanjaan.
Damian Lillard satu angkatan gak sih mereka?
Mulai dari kerang batu, kerang hijau,
Walaupun dia bisa berasal dari mana aja.
Di mana penumpang dan awak kabin bisa keluar dengan cepat.
Tapi ini masih bisa dikonsumsi ataupun diolah lagi.
Para kerajaan di Karangasem. Masih ada hubungan-hubungan dalam hubungan sosialnya masih ada.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Lukas 5 ayat 31 sampai dengan 32.
Dan apakah sudah ada catatan begitu dari Pak Menteri terkait kunjungan atau peninjauan di hari uji coba pertama kemarin?
Namun dari informasi yang kami dapatkan dari rekan yang ada di dalam istana.
Misalnya bagaimana kita terus mendorong hilirisasi.
Nah ini juga, ini kalau lo tadi menarik tentang IPH nih, kalau gue sebenarnya lebih menarik ke PON.
Kita tetap terus dipastikan bahwa Yesus akan datang segera.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Pemprov DKI Jakarta Asep Kuswanto berharap pengunjung agar menyiapkan kantong sampah sendiri.
Damai bagai hujan yang jatuh.
Pengen sukses di basket, akhirnya.
Jadi sagu lebih kenyal.
Jika sudah merasa kedinginan, badan bergetar, dan tidak enak, segeralah berhenti, mandi, ganti pakaian, dan beri asupan makanan. Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya.
Terima kasih Bu Sri. Terima.
Sama halnya dengan kawasan Gelora Bung Karno.
Oleh Polda Kaltara itu kelalaian atau ada peristiwa lain, apakah itu bunuh diri.
Ya, kondisi ini tentu jauh berbeda saat Gang Dolly masih eksis sebagai tempat lokalisasi.
Itu Cak Imin itu setiap tahun pasti hadir di hall-hall.
Kenapa saya mau bertemakan Jogja?
Mirip-mirip kayak naik delman kalau di Indonesia.
Ya, ini Perum Bulog melaporkan beras impor tetap masuk nih, Pak Prof.
Responden mengkonsumsi minuman manis antara 1 hingga 6 kali per minggu.
Selamat siang Rio, siapa saja yang sudah tiba di istana?
Melandasi alasan PDIP untuk kemudian merubah sistem tersebut.
Orang nggak tahu flow-nya itu harus ke mana.
Baik, sudah kami catat ini strategi dan juga tips untuk mengelola THR.
Menjadi sekitar 2.500 2.000 feet per minute.
Di lensa mata dan membuat lensa menjadi keruh.
Kondisi ini membuat aktivitas warga terganggu.
Maksimumnya itu di 4/8, artinya sangat sedikit tutupan awannya sehingga tadi matahari itu, sinar matahari maksimum terserap ke bumi.
Kawasan Pantura Jawa memiliki peran yang sangat vital dalam perekonomian.
Dr. South mengatakan stigma adalah segalanya.
Badan Pengatur Jalan Tol atau BPJT menyebut Tol Cipali adalah jalan tol kedua.
Dan apa langkah konkret mendesak yang harus segera dilakukan oleh pemerintah?
Dan akhirnya yang terima gue tuh di SMA 3.
PSBB? Udah bosen apa gimana?
Kemudian diperluas menjadi kaum remaja 12 sampai 18 tahun.
Baik, kami berikan kesempatan Pak Prabowo menanggapi.
Bisa menjual 70 sampai 100 porsi nasi cikur setiap hari.
Setelah terbang selama kurang lebih 13 menit.
Kita mau petani kita juga mendapatkan harga yang fair.
Jadi ini banyak teman-teman di sini, ada dari PMI, ada dari BPBD.
Buka setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Bukan ngajak ngomong berdua bicara data.
Si Cory Joseph kan yang baru pindah ke Pistons juga.
Karena saya memang karena semuanya sangat lokal ya gitu.
Atau yang sudah merasakan kuliner Indonesia.
Mungkin ini sedikit ilmiah ya. Jadi sebenarnya yang
Sebagian warga masih bertahan di lantai 2 rumah mereka.
Misalnya kita mulai dari reksadana pasar uang.
Selain tak ada lagi penambahan trayek,
Fusi sosial dalam arti ada pernikahan.
Nggak mau ada rencana bikin tim atau gimana nih? Hmm.
Itu harus didasarkan atas perbaikan mutu pelayanan kesehatan.
Bahwa letaknya di mana salah, jatuhnya salah di mana.
Bang Yuda, ini kondisi yang terjadi di Bau-Bau saat kami konfirmasi oleh IKAPI yang ada di Sultra, ada di Bau-Bau.
Yaitu 30 gram gula per hari atau 7 sendok teh per hari untuk orang dewasa.
Cuma mungkin gue perlu sedikit lihat evolusi kali ya.
Tapi tulisannya itu kalau misalnya.
Terus akhirnya karena aku pengen cari pengalaman yang baru.
Tapi nggak lengkap lah Cen kalau kita nggak kasih pantun ya nggak?
Apa pun yang terjadi di SEA Games ini, tentunya secara administratif akan kita evaluasi dan kita laporkan.
Untuk ke depannya nanti menjadi lebih dekat, lebih baik, lebih sejahtera dan sebagainya.
Di jalanan bawa polisi gitu. Iya.
Cuma pas gue liat, anjing basketnya jago-jago banget.
Really big place. So collecting evidence is quite difficult because you have to find the whales in the first place.
Penyelidikan tersebut dilakukan bersama tim Pegadaian yang melakukan uji kandungan emas pada perhiasan tersebut menggunakan bahan kimia khusus yang lazim digunakan dalam pengujian emas.
Oke, itu yang pasti dirinduin dari pandemi ini. Eka?
Bisa membentuk apa stylenya dia dari kecil ya.
Yang tahu ya yang saya tahu ya cuma perjanjian saya aja.
Dan jangan lupa tentu saja datang ke Teluk Saleh di sini.
Mbak tahu nggak kalau di Cirebon proklamasi itu udah lebih dulu.
Cuma itu pertama kali gabung langsung bubar.
Dan itu memang dalam waktu dan hari yang.
Ada yang mengatakan bahwa di sana untuk berbuka puasanya dia ada di katedral.
Tentu kami sudah melakukan evaluasi juga ya secara internal.
Yang berarti bertugas menggasak motor.
Meskipun pemerintah telah memulai rencananya untuk melakukan transisi ke sumber energi yang lebih ramah lingkungan.
Kemudian membuat narasi narasi dan argumentasi.
Hati saya tidak memikirkan karena nggak mendengar.
Dengan proklamasi kemerdekaan yang 17 Agustus ini.
Karena selama Ramadan orang intensitas mengirim pesan selamat Lebaran.
Kami telah membentuk desa anti politik uang.
Dalam sehari, proses bongkar muat hanya berlangsung selama dua kali.
Sejauh ini sudah banyak belum WNI yang diperbolehkan untuk mengikuti ibadah umroh di Saudi?
Ada sistem penjaminan investornya.
Bagaimana kemudian adanya cuitan ini di.
Giliran saya yang mencoba berbelanja, apakah diterima atau malah ditolak?
Rekor terendah, yakni sebesar
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan.
Karena ini menurut gue bagus banget ya. Itu kan buat anak-anak ya.
Pernah nggak Pak ada kejadian misalnya ada yang terbakar?
Sayangnya, sehari-hari masyarakat lebih banyak memilih mengkonsumsi gula olahan yang ada pada kudapan dan beragam minuman manis.
Sama ngintainya 5 menit, 6 menitan.
Jadi pelacakan ini penting sekali. Namun tentang angka ya, itu saya khawatir sekali.
Oh ini nih sebentar ada iklan nih.
Festival yang juga merupakan pesta rakyat ini diberi nama Festival Munara Wampasi.
Itu kira-kira anak muda ngelihatnya sebagai apa nih?
Transportasi daring pertama yang saya coba kali ini adalah Remok.
Alih-alih daripada emosi marah bersama.
Pertama memang untuk brand Indonesia tetap.
Untuk mengantisipasi hal-hal di luar ekspektasi.
Mungkin itu untuk kebutuhan terutama yang tadi bioekologisnya itu untuk makanan dan sebagainya.
Nanti terjadi seperti itu, ditambah lagi kita belum.
Tahun ini insya Allah dari Cikopo.
Mungkin Anda ingin anak Anda merasakan manfaat yang tak terhitung jumlahnya dari pelajaran musik.
Justru harusnya kita ngundang Kak Teki duluan kan, bener.
Tapi saya juga pengen tanya itu majalah Tempo.
Perlu ada upaya dari semua pihak untuk memastikan pemilu di Rote Ndao.
Yang lainnya saya totally lupa, ulang dari nol, ngeriset.
Ilmu budidaya vanili ini didapat Sarlan dari Geraldi Bonaventura Pinotoan atau biasa dipanggil Gary.
Stres bisa menjadi pemicu atau membuat siklus penyakit asam lambung kembali.
Dan nantinya Reinhardt, kami juga pasti masih terus menunggu bagaimana perkembangan terlanjut.
Tapi keingintahuan dan sekadar untuk melawan rasa takut, saya memutuskan untuk masuk.
Jadi itu nanti akan saling mematikan.
3. Terus jam 3.30 sampai jam 6.30.
Ya memang ada beberapa. Nih? Ya ada beberapa.
Dan badannya panas, memang pas dicek suhu itu panasnya hampir 40.
Keren, wah keren disukain banyak ini kaum hawa.
Kita konsultasi dengan Helen Poseker.
Harus disadari setiap wisatawan, yakni untuk membuat alam terus terjaga.
Iya, tapi latihannya kayak aduh.
Menunggu sampai nanti naik sampai 90% divaksin yang pertama.
Paling jauh ya kalau Kap Tangerang, kalau 5 tandingnya di Rawamangun. Ya.
Dapat direalisasikan oleh orang-orang seperti kita.
Diberi nama Catalina karena sebuah bangkai pesawat amfibi Catalina berada di dive spot ini.
Condition because we need to treat it within a family unit.
Perjanjiannya pun beragam bergantung masing-masing komikus.
Tapi saya kira dengan penyeberangan yang ada.
To get more serious. We have significant issues around homelessness and housing unaffordability.
Cuman memang harus ada penyesuaian.
Nggih asal kula pendet ning tata cara kudu manut sedulur sikep.
Ada di Tawangmangu, di dekat Solo.
Atau bagaimana ini? Coba ceritain dulu ke kita.
Gula ini menyumbang karbohidrat dan kalori lebih tanpa memberikan banyak nutrisi ke dalam tubuh.
Studi berkaitan dengan motivasi.
Ini saya sekarang bukan berada di Jawa, tapi lagi ada di Depok.
Ya, sudah tercatat dan ada di database.
Kita mau nggak pelaku UMKM kita menjadi sejahtera?
Surabaya, Jakarta, luar kota semua.
Metabolisme terjaga, badan kita sehat, pikiran kita clear, jernih, kita bisa beraktivitas dengan baik.
Untuk akhirnya bergabung dengan suatu kelompok.
Kita semua tidak mau harga cabai bisa setinggi langit.
Ya, Pak Martinus, kalau di Jakarta kita tahu jam 6 itu jam sibuk, kereta sedang padat.
Karena waktu ombak lagi pasang atau ombak lagi surut, posisi ombaknya berbeda dan selalu nih kayak pertandingan biasanya sebelum mereka turun ke air, ini kan lumayan jauh nih pertandingannya.
Wali Kota Byron Shire, Michael Leong, mengatakan.
Bumi didestilasi beberapa tahap jadi fenol dan sebagainya.
Kita menarik banyak lah peminat-peminat ini.
Karena semakin membesarnya ruang digital.
Agustus belum semuanya bisa menerapkan PTM ini.
Nanti yang akan datang kita mau bikin slalom, kita mau bikin go-kart gitu.
Ketika dilaporkan 22 Agustus 2020.
Ini berarti peningkatan yang signifikan.
Kalau untuk yang pencinta bakso, kayaknya cocok di sini makan.
Tapi kalau melihat postur anggaran.
Untuk bisa menjangkau Kampung Pulo dan situs Candi Cangkuang yang kini telah menjadi cagar budaya,
Ataupun akibat pembangunan fasilitas militer.
Atau ini harus mendapatkan approval ya.
Saya sendiri ini juga gini, di sini kan.
Kenapa sih itu udah ngerem dari 2 detik yang lalu?
Wah, seru juga ya.
Bagaimana penyatuannya itu tentu harus.
Warga di Rempang, Batam tentu tidak menyangka.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Nama Owi terlalu berat nantinya buat ditanggung sama anak.
Atau kalau dia sudah mengerti dan paham mengenai investasi.
Ketika terjadi perubahan hukum.
Jadi bagaimanapun pemerintah saya kira harus ambil tindakan-tindakan yang cukup darurat.
Mereka ya bandingin dengan yang kelihatan yang disita sama KPK itu kan kecil banget.
Dan hubungan Saudi dengan peradaban kuno.
Saya masih bisa melihat jelas bentuk sayap, ekor pesawat, hingga badan pesawat yang masih utuh.
Nah, bagaimana cara meningkatkannya ini?
Sehingga selama ibadah haji ini ada tenaga kesehatan.
Sekilas tidak ada yang spesial dari warung bakso di Desa Turus, Kabupaten Kediri, Jawa Timur ini.
Berkarir maksudnya lu bisa berkompetisi di liga luar.
Padahal ada di dalam pagar dan dikelilingi CCTV.
McLaren dan Mercedes yang lagi jaya-jayanya.
Terus gajah uling, kangkung setingkes, macam-macam, Nak. Batiknya.
Ada yang mau tambahkan dari pihak tiketing?
Grand Slam, chance untuk masuk ke top 10 itu ada.
Ia akhirnya berhasil lulus dengan ujian praktik baru ini.
Apalagi dengan ditambah fakta bahwa Indonesia menjadi negara tertinggi yang dengan jumlah kematian anak akibat COVID-19.
Nuansa Kampung Jawa seakan menyambut pengunjung saat memasuki rumah limasan di kawasan Cilodong, Depok, Jawa Barat.
Nah, tapi poinnya adalah skenario.
Kelihatan.
Ini untuk mencegah barang tercecer atau tidak sampai di stasiun tujuan.
Semuanya dan secara khusus untuk kita semua.
Nah, ini bagaimana ke depan?
Biasa disebut juga dengan black soup alias sup kuah hitam.
Memasuki kota Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Menurut nggak sampai 4 bulan ini bisa nggak untuk mengurus ini, Pak Kris?
Belakangan ini pas awal bikin YouTube gitu.
Rebus dulu, kalau sudah empuk baru diangkat.
Pelatih Sultan dari dulu ada Coach Arel.
dan juga cairan oral.
Cak Imin sekarang udah jadi bakal cawapresnya.
Enak sih, pedes. Ikannya juga dengan harga yang segitu worth it banget ya, karena ini gede banget tuh.
Kebetulan ramai sekali masjid di San Antonio ini.
Artinya memang belanja terus Pak Prabowo ini.
Meningkat, bahkan yang mandatory spending itu naik.
Kita kan memang cita-citanya untuk perdamaian, berkontribusi terhadap ya. Bebas aktif.
Penting untuk diingat bahwa Bapa Surgawi kita itu mengampuni kita.
Lebih suitable yang mana buat kalian gitu.
Bakso dengan nama buaya darat dengan isian daging dan urat ini dihargai Rp100.000 per porsi.
Karena kan dia dibayar 3 bulan dalam satu bulan.
Kita semua tahu bahwa kopi dari Rajadesa itu tiap minggunya itu dikirim mentah keluar daerah.
Nah, tetapi sama netizen ketika menganggap.
Gagasan 8 detik itu artinya bisa nggak kita bikin film, bikin video maksimal 8 detik.
Dari seorang calon presiden, wakil presiden, kepala daerah, dan lain sebagainya.
Player option nanti buat tahun depan.
Sekitar 50 sampai 75 orang.
Dalam 100 hari perawatan, tanaman jenis polong-polongan ini.
Dan karena dibakar dengan daun pisang, di dalam daun pisang maksud saya,
Jadi memang kalau mengkonsumsi gorengan yang berlebihan saat berbuka puasa,
Tapi ini juga merupakan satu edukasi bagi kita semua.
Nah, pembahasan tentang masjid-masjid tua di Yogyakarta tidak lengkap rasanya.
Tidak mengherankan kalau pengguna sepeda listrik banyak beredar di jalanan.
Apabila ia berkata dusta, ia berkata atas kehendaknya sendiri.
Satu pilar pertama adalah tentang transformasi layanan primer.
Siang ini kami akan menyampaikan laporan akhir hasil investigasi kecelakaan pesawat udara Boeing 737.
Ya kalau waktu Coach Gibet, waktu tahunnya Coach Gibet terus masih ada Kak Pras.
Itu juga memang diharuskan setiap supir itu setiap 4 jam minimal istirahat setengah jam.
Restoran Jepang ini mengkombinasikan kaiseki dan omakase.
Cuman clearnya itu seperti apa? Ini perlu di-clearkan.
Baik oleh pemerintah maupun masyarakat Indonesia.
Referensi dari teman dan karena faktor kepraktisan sih sebenarnya gitu.
Sebagai penyedia dana, Danacita menawarkan cicilan uang kuliah tunggal atau UKT.
BUMDes, alias Badan Usaha Milik Desa.
Dan sudah jamak terjadi mereka tidak sensitif terkait dengan perlindungan perempuan dan anak gitu.
Dan yang terutama adalah karunia dari Tuhan, matahari.
Sejauh ini sekali lagi kami update Pak, bagaimana kondisi atau update jumlah korban terbaru yang Bapak sudah dapatkan informasinya?
Di salah satu kedai di daerah Margahayu Bekasi menyediakan menu pempek dengan penyajian unik yang lain daripada yang lain.
Sehingga nanti kesejahteraan ini bisa dari hulu ya kita tarik ke hilir.
Bukan materi genetiknya si virus.
Nggak ada, mereka justru mengeluarkan keberhasilan.
Mungkin nanti kita akan langsung tanya ke Pak Ariyandi.
Mulai dari buaya darat hingga toxic relationship.
Combined, that will see us on a trajectory that should deliver.
Baik militer maupun logistik.
Andai kata kita, dan ini sebenarnya begini loh.
Fahrul Rozi dan Saifullah misalnya, dua calon haji asal Sumenep ini mereparasi tas.
Jadi kalau cara pandangnya begitu,
Misalnya belum ada medianya ya, mungkin memang belum disampaikan.
Kalau misalnya loh, hanya kemarin kan hanya karena lucu saja kenapa harus terima 1 miliar kan gitu ya.
Apalagi sih yang harus kita mungkin gunakan untuk melindungi dari sinar UV ini, dok?
Banyak dokter yang tidak terjamin keamanannya sehingga mereka tidak mau bekerja di puskesmas di daerah-daerah.
Balik, matang dan siap dihidangkan.
Dari arah Bandung Cirebon dan Cirebon Bandung.
Ditrainingkan ke 30 orang.
Kemudian kontak tracing tidak boleh berhenti.
Atau membuat apa pun dari dunia ini.
Ya, kemarin saya mendengar Menteri ESDM Arifin Tasrif.
4 kali nasional, terus 3 kali All Star nasional juga.
Bagaimana mungkin orang berpikir bahwa hukum Allah yang kekal
Jika itu benar, kita semua sudah hangus saat ini.
Berpuluh-puluh tahun mungkin menjadi sumber penghidupan masyarakat di sini.
Jadi kita berharap cuaca juga kerjasama sama acara ini.
Atau mungkin bisa lebih kurang dari situ.
Bukan hanya yang toksik nggak toksik, tapi yang jago di bidang apa, ya, yang ahli di bidang apa, pasti beliau akan temukan caranya.
Kita kalau kita beli baju misalnya kita tahu harganya. Ya.
Tewasnya pemuda Aceh Imam Masykur seketika mematahkan citra Paspampres yang dianggap sebagian masyarakat memiliki kompetensi dan moralitasnya teruji.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Semakin usia kita juga bertambah.
Kalau misalnya di tahun lalu, according to last year ya, itu Indonesian Night Market nge-reach sampai 5.000 attendees.
Pempek asli khas Palembang biasanya berbentuk bulat atau lonjong dan disajikan bersama cuko ya.
Karena gap between pemainnya dari rank aku yang 26 ke 1 itu apa.
Apakah mungkin becak-becak motor ini kemudian diperbaiki?
Kalau kita anggap bahwa pengambilan sampel dari orofaring atau nasofaring itu baik.
Hingga pada awal reformasi begitu, sehingga kemudian diubah mekanismenya.
Jadi untuk WNA yang datang di Indonesia.
Karena orang yang lahir sebelum
End game-nya akan seperti apa.
Bismarka menjelaskan industri intellectual property masih dapat berkembang besar di Indonesia, terutama yang berhubungan dengan dunia kreatif dan hiburan.
Sekarang ini saja karena kekurangan obat-obatan banyak sekali operasi yang
Tapi kebanyakan cewek mungkin nggak biasa nyetir.
Traditional services are under more and more pressure. The market has fundamentally altered. Dengan rata-rata rumah tangga hanya menerima dua surat dalam seminggu.
Meskipun tujuh pekerja bantuan tewas pada hari Selasa akibat serangan udara Israel.
Karena kalau cowok biasanya suka males ya pakai kayak yang di mata apa ya buat iya kompres-kompres gitu.
Khawatir akan berkurangnya aksesibilitas bagi mereka yang lebih bergantung pada uang tunai.
Dan orang tuanya karena memang merasa takut ya Bu ya.
Tapi biarkanlah melalui kebenaran-kebenaran firman Tuhan.
sebenarnya masalah yang kita hadapi saat ini adalah tidak memiliki rumah yang cukup berhentian
Ya harus kita ganti secara bertahap.
Karena kita khawatir ini juga akan menjadi bumerang.
Prof, kalau kita bicara mengenai stok Bulog nih sebagai salah satu yang tertinggi.
Walaupun kita udah dikasih sama pemerintah kan.
Kita sejarah buat Indonesia, kita bawa emas ke Indonesia.
Itu seperti sedang ditunggu-tunggu di media sosial.
Oke, jadi pertama kalau ditanya mengenai masalah posisi Indonesia.
Mulai basket dari kapan suka basket dan main basketnya?
Cara lain untuk merayakan warisan budaya Australia adalah dengan menanam dan berbagi bahan-bahan asli.
Ada proses ekstraksi misalnya atau proses apa pun, tapi intinya sama, itu adalah PCR.
Menurut dokter hewan Risti Agralina, vaksinasi bagi hewan peliharaan wajib dilakukan untuk memberi kekebalan tubuh bagi hewan agar tidak mudah terserang penyakit.
Karena kayak masih dulu kan kebagi gitu, masih bola ikut, bulu tangkis ikut, basket ikut gitu.
Dalam arti konsepnya itu sudah ada.
Salah satunya adalah Wundi Cave di Kepulauan Padaido Biak.
Banyak sekali ya. Mungkin teman-teman yang googling mengenai climate change ya.
Dengan mengeluarkan Rp5.000, Anda sudah dapat menikmati hidangan yang memiliki tekstur kenyal.
Yang kedua adalah pergerakan atau goncangan dari kendaraan.
Alhamdulillah sehat. Prof, ini ramai kemudian diperbincangkan tentang PCR kumur.
Bayangkan materialnya itu adalah untuk membangun kota tersebut itu emas tulen.
Itu akan kita lakukan one way maupun kontraflow terus.
Roti khas Timur Tengah ini langsung digoreng di tempat.
Kalau di Amerika, di NBA, itu lo main sama rapper-rapper kan? Betul.
Namun bagaimana ya cerita di balik pekerjaan ini, seperti apa hiruk-pikuk ojol delivery saat sahur, namun harus mengantar orderan juga untuk sahur.
Efek renyah pada daging didapat dengan menggorengnya hingga kering lalu dicincang.
Tapi jadi kitanya nggak nyaman di situ karena terlalu ini ya.
Keduanya bisa digunakan untuk program vaksinasi.
Kita lakukan penyemprotan dan sebagainya begitu.
Gitu kan. Kenapa? Karena ini adalah.
Kalau begitu 7 itu, 13 itu.
Jadi tapi bukan poinnya bahwa kita punya hutan yang banyak.
Dan kami tahu bahwa terjadi komunikasi karena ada beberapa kali.
Membangun karya-karya kebudayaan.
Pita tak pernah menolak jika ada warga Baduy yang membutuhkannya.
Bu Santi, berarti ini aktivitasnya sekarang apa lagi nih selain momong cucu ya? Iya.
Maklum saja, sambal tempong terkenal pedas.
Dalam komite sendiri bahas nggak ini?
Dan memang begitulah nasihat firman Tuhan kepada kita umat Kristiani yang masih tetap menunggu hari Maranatha itu.
Kuah hangatnya cocok diseruput untuk menghangatkan badan.
Sehingga ketika ditanak, ketan tidak akan keras atau terlampau kering.
Nah, kecelakaan yang melibatkan dua kereta api ini.
Yang akan membahas tentang berbagai hal seputar wanita dalam Serba-Serbi Wanita.
Dan penyebab pembiayaan yang paling tinggi.
Tentunya termasuk juga belum boleh untuk umroh.
Untuk kesehatan dan juga.
Jika dibandingkan pada momen mudik Lebaran tahun 2023 dengan tahun 2024 ini, jumlah kapasitas tempat duduk yang disediakan lebih meningkat.
Dan memang roster ini tidak menjalani proses pembakaran ya seperti bata konvensional.
Ada bubur dan lak lak, kue khas Bali yang diracik dengan campuran beras merah.
Sehingga menghambat proses reforma agraria.
Berarti kalau lu masuk DBL mah juara terus ya?
Jadi penting buat kita untuk bisa memilih dan menyesuaikan gerakannya sesuai dengan kemampuan kita.
Produser lapangan Zayul Haq mengajak Anda menyusuri situs bersejarah.
Tapi lontong dengan potongan-potongan dagingnya sudah tertata.
Bagaimana caranya? Kita telah membagi ultrasonografi USG di seluruh puskesmas di Indonesia.
jadi mau tidak mau spending terhadap kesehatan jadi berapa sekarang satu ratus tujuh puluh delapan
Namun aftertaste atau rasa yang tertinggal.
Jadi nggak terpengaruh sama ini kan, soalnya kemarin gini, Mas.
Kalau dari Jembatan Merah tadi tempat kita makan doclang itu putar arah.
Orang yang menerima bantuan pemerintah atau welfare.
Cuma terima kasih lagi sudah mengajak saya untuk mengobrol di SBS Indonesia dengan Bu Sri.
Sando menggunakan roti yang bahan utamanya susu.
Jadi bentuk punishmentnya adalah kita mengajak.
Hanya saja untuk penggunaan kipas angin itu aku tidak langsung ke arah badan.
Dan mengatur tingkat kenyamanan cahaya layar.
Yang dimaksudkan adalah orang yang mengalami kelumpuhan tidur akan berhalusinasi.
Baik secara kekuatan fisik maupun ketahanan budaya di tengah budaya mayoritas Hindu.
Mungkin lu juga masih pede ya masuk ke tim utama.
Satu hari itu kita dibantuin sama.
Tapi ikan ni harus ado tu.
Di musim patah hati, ada banyak hal yang bisa membuat Anda mengingat pengalaman yang berbeda.
Biasanya ia lakukan satu minggu sekali.
Di dalam hal pemenangan paslon tertentu.
Baik yang di perkotaan maupun yang di perdesaan. Kemudian kita harus belajar dari peristiwa tahun 2020. Kita harus melihat.
Selalu menghimbau kita semua untuk menjaga stabilisasi.
Apalagi subsidi pangan untuk Amerika misalnya.
Tapi kami melihat bahwa proses pemilu ini sudah berjalan dengan lancar.
Tapi untuk ganja Indonesia ini belum diizinkan.
Karena sampai saat ini belum ada catatan dan penelitian lebih lanjut.
Jadi ada sensasi kriuk-kriuk dan paling enak agak pedes-pedes gitu.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Mencatat produk dan pasien, kejadian di pasien, tentunya.
Dan orang-orang yang berusia antara 25 hingga 44 tahun.
Lalu kita akan mencampur margarin ini dengan gula halus.
Bagi yang berkunjung, jangan lupa menjaga kebersihan agar kawasan ini tetap lestari.
Kita sayang sekali kita jeda terlebih dahulu, mohon maaf.
Terkait dengan denda 2 juta.
Karena ini memang dibagikan di penerbangan.
Namun kini, roster banyak digunakan sebagai dinding hias atau elemen artistik pada hunian.
Kita memiliki pemodelan yang bagus. Jadi sebelum tsunami terjadi itu kita sudah bisa membuat modelnya, Mbak.
Saya kira tadi juga sudah kita bahas di depan bahwa peningkatan kesejahteraan petani, perubahan mindset kebijakan nasional harus saat ini diarahkan ke kesejahteraan petani itu menjadi sangat penting.
Tentu akan mengganggu harmoni di jajaran kabinet.
Kenapa? Karena tentunya jika pengen ke mana-mana, kapan pun, di mana pun, pengen berpergian seperti itu bisa langsung.
Nah, ini kan kalau misalnya harus merubah styrofoam tadi.
Sementara arang dari kayu akasia ini dibanderol 5 sampai 6 ribu per kilogramnya.
Kristus melihat akan adanya bahaya.
Nah, fufu yang saya pesan ini terbuat dari singkong.
Kita melakukan rekayasa lalu lintas.
Mereka bagian besar beralih dengan darat.
Biasanya menu favoritnya Pak Presiden pesen apa?
Debat ketiga Capres berlangsung Minggu 7 Januari 2022.
Eranya Wilt Chamberlain akan bilang Wilt Chamberlain the GOAT.
Jadi trending topic masuk ke media mainstream kan.
Terus dia juga sempat dapat rekor muri sebagai satu-satunya pembalap wanita di level Asia.
Pada awal September 2023, ketika Rempang Eco City mulai direalisasikan dengan pengukuran tanah.
Nah, ini kan bentuk moral hazard.
Yang masih dijaga hingga kini.
Pak Niko sudah siapkan satu judul yang sangat penting untuk kita.
Maka dia berisiko untuk terkena COVID.
Dan juga berhenti di sisi sebelah kiri untuk.
Harapan kami juga Pak Niko beserta keluarga senantiasa selalu berada dalam keadaan sehat walafiat.
Di kota yang ada di Jawa Barat ini terdapat kedai sop buah autentik dengan mangkuk dari buah melon yang nyentrik.
Pandemi COVID-19 menjadi satu dari banyak kejadian yang memaksanya gulung tikar.
Selain bubur, ada pula mie yamin di daerah lain.
Seperti di ibu kota, calon ibu kota IKN di Kalimantan Timur.
Saudara pendengar, Anda masih bersama kami, SBS Audio Program Bahasa Indonesia. Dan
Itu mungkin bisa diselesaikan kalau kita melihatnya lewat kerangka perspektif hukum.
Sekarang udah pada berkeluarga semua, jadi banyak kenangan lah di sini dari yang 17-an.
Alhamdulillah tidak ada, Mbak. Jadi memang kalau tadi diberitakan ada beberapa memang Kota Semarang ini.
Rakyat yang berhak siapa saja yang kemudian yang boleh membeli 3 kilo tadi.
Itu bisa pindah ke misalnya nomor pistol dan lain. Bisa.
Itu banyak banget sampai belasan orang. Di drifting juga sampai sepuluhan orang.
Ada nama baru dan mulia bagiku, bagiku, ya bagiku, bagiku dan malaikat.
Pemerintahan Presiden Jokowi, dan kita lihat di rejim pemerintahan Presiden.
Kami mendata ada sekitar 16.
Anak-anak yang sudah hafal tanda tersebut segera menyingkir ke depan rumah terdekat.
Jadi kalau dilihat untuk sekarang ini, pedagang di Pecenongan ini makin hari makin ke sini.
Pemerintah yang kemarin itu berbagai program dilakukan.
Di tengah situasi krisis iklim yang saat ini sedang mengancam, demografi.
Ikan hasil tangkapan kapal tersebut.
Di gornya UGM. Tapi itu butuh.
Nah, kalau sewa nih Mbak ya, rata-rata menyewa pertimbangan karena lebih dekat kantor.
Kan kalau disebutkan sekarang misalnya efek dari bansos itu.
Beban juga buat ketua umum PSSI sekarang gitu.
Kalau di Indonesia sendiri boleh saya jelaskan.
Pada sore hari ini ada Mbak Iftita Sari.
Latar belakang ya. Latar belakang pertama, latar belakang praktikal personal.
Nah, kalau itu mereka bisa lakukan, baru itu menjadi seorang negarawan.
Biarlah pekabaran Kristus berkumandang sebagai kata-kata amaran.
Nah, ini kejadiannya adalah sering kali bukan sebuah emosi yang kompleks gitu ya.
Dan kebetulan pet hotel ini benar-benar ya dikelola oleh orang yang paham makan hewan-hewan ini.
Akhirnya deal saya ngambil 2 tahun. Ya pengen coba-coba dulu.
Jadi bekas HGU perusahaan swasta.
Tes wawasan kebangsaan ini memang tidak tercantum dalam undang-undang tersebut.
Kenapa saya bilang tidak terlalu signifikan?
Karena hanya bisa mengandalkan musim untuk bercocok.
Nah, selama ini berjalan dengan baik, Mei.
Saya juga ingin mengetuk gitu.
Karena begitu banjir ini kan orang tidak tahu ada kabel yang apa yang ini ya, kabel yang putus.
Saya nyumbangin tuh karena betul-betul ya kemanusiaan itu aja.
Yang dikeluarkan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Di hari ini, di pagi hari sampai dengan siang hari tadi sudah masuk ke babak 30.
Sudah siap betul kembali ke sekolah?
Yang dari sebelumnya main tiba-tiba nggak main pasti sedih.
Sehingga pesawatnya ya tidak bisa berjalan dengan optimal gitu.
Ini dikatakan manfaatnya masih jauh lebih besar daripada efek samping yang timbul.
Mengingat jumlah pemudik diperkirakan jauh lebih tinggi dari perkiraan awal hampir 200 juta orang.
Tadinya sih, ah ini apaan sih pelatih ini.
Iya, circle-nya kebanyakan sih ya temennya teman-teman petenis.
Bus yang kosong itu harus bisa balik Jakarta lagi supaya bisa ngangkut.
Atau dilemahkan sama seperti vaksin Sinovac.
Supaya mereka bisa tinggal di.
Jadi inovasi-inovasi yang bisa dilakukan di konservasi.
Dulu Gus Dur jadi presiden juga didukung PKS. Ya.
Posisinya itu sebenarnya main enak nih, Mas.
Ada yang memberikan apresiasi, ada juga yang menyayangkan putusan 5 hakim MK yang menolak gugatan yang dilayangkan oleh paslon nomor urut 1 dan juga 3.
Dengan pembukaan lahan termasuk di Kalimantan.
Serius basket. In grade 9.
Dan Sekjen Presidium Nasional Supporter Sepak Bola Indonesia atau PNSSI Richard Ahmad.
Kementerian Kesehatan sudah menyediakan beasiswa sekitar 2.000 tahun ini.
Jumlah polwan untuk memberikan layanan kepada perempuan dan anak.
6 bulan saya. 6 bulan tuh udah langsung tumbuh lagi anak rambutnya tuh banyak banget di atas ini.
Dan yang keempat, ini masalah tepat guna apa tidak tepat guna.
Kemudian datang juga menggunakan mobil pribadinya, Alphard berwarna putih begitu.
Semua capres punya lah gitu kira-kira begitu.
Ini ada bule main di Cibinong jarang juga ya.
Kemudian sebelum ini sudah diimbau untuk kembali dulu tidak masalah.
Jadi approachingnya juga bukan satu setlist.
Hal tersebut diungkapkan Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 6 DPR Selasa 13 Juni kemarin.
Oke, kita harus lebih berhati-hati ya.
Walaupun sejak zaman dahulu rumput Fatimah itu sering dipakai pada saat menjelang persalinan.
Usai membangun alun-alun Kota Depok pertama, pemerintah Kota Depok membangun alun-alun berkonsep Taman Hutan Kota Depok wilayah barat Depok di situ Tujuh Muara daerah Bojong Sari, Sawangan, Kota Depok, Jawa Barat.
Walaupun boleh dibilang sekarang tidak seramai dulu.
Jadi dia akan bergerak, bergerak, bergerak kembali.
Salah satunya adalah dispenser untuk tempat sabun maupun tempat sampo.
Dan gue jadi starting five lah.
Seminggu sekali setiap Sabtu.
Untuk vaksin Sinopharm menggunakan platform inactivated.
Lalu bagaimana dengan Mario Dendi usai sidang?
Gue hire fotografer sendiri harus fokus karena memang gue tipe orangnya apa yang udah gue fokusin, gue dedicated sih. Gue.
Yang pertama itu barongsai sebagai simbol ritual.
Mana yang lebih penting, talenta si pembalap atau
Karena pada masa itu tuh gue tuh lagi enjoy main basket.
Kalian semua masih mendengarkan Abastalk season ketiga.
Sultan lihat juga setara lah Sultan.
Ataupun saudara berinteraksi langsung bersama dia mengatasi masalah.
Antara yang demo, yang kerumunan demo dan kerumunan orang yang tidak punya tujuan bersama.
Maksudnya untuk mempersiapkan waktu itu gitu loh.
Selain makanan barat dan nusantara, ada menu Yunani yang bisa dinikmati, yaitu salad Yunani.
Kemarin kita udah bikin simulator.
Dan aksi kekerasan tersebut sebagai aksi kekerasan berencana.
Dan biarlah pada saat ini semua yang mendengarkan juga semakin ditambahkan termotivasi untuk mendengarkan siaran-siaran dari Radio Advent Suara Pengharapan AWR Indonesia.
Sehingga kemungkinan untuk rusak menjadi lebih besar.
The foreigners, that means that the foreigners will only help us.
Prosesnya dari mulai mengupas, mencukil, sampai memarut dilakukan secara langsung di tempat ini.
Bergabung bersama kami langsung dari Perancis.
Semuanya itu kukatakan kepadamu, selagi aku berada bersama-sama dengan kamu.
Nah itu akhirnya nyumpel, pembuangan nyumpel, ikan mati semua.
Yes, it is a bit, I think, unreasonable to
Jadi, kesehatan itu harus lintas sektoral.
Manusia melancarkan usaha dan pekerjaan mereka.
Jarang-jarang gitu mereka main jelek gitu kan.
Salah satu yang dirindukan sejak pandemi COVID-19 melanda adalah merasakan euforia dan juga menyaksikan secara langsung pagelaran seni di depan mata.
Angka yang dirilis di sana menunjukkan setidaknya 150 ribu rumah tangga di negara bagian itu mengalami tekanan perumahan kritis.
Berbeda dengan ganja-ganja yang di Thailand.
Padahal mungkin secara penghasilan juga masih sangat terbatas.
Ataupun juga dari mRNA yang seperti Pfizer.
Ya, kondisi masyarakat sekarang pada umumnya nelayan itu terbentur dengan
Itu kan orang-orang yang datang ke Jepang, warga maupun dia turis begitu ya.
Kita bisa berpendapat, sehingga saya menjadi orang yang lebih percaya diri lagi.
Nesa kan maksudnya banyak banget gitu kan.
Saya merasa bingung dan tidak mengerti dengan semua proses persidangan yang sedang berjalan.
Buat atlet harus diutamakan juga daripada kepentingan pribadi, itu aja sih.
Salah satu korban robot trading Auto Trade Gold ATG dari Surabaya mengaku mengenal robot trading ATG melalui seorang teman.
Ataupun berusaha di Indonesia itu sedemikian rumitnya.
Jadi saya anggap kikuk karena ketika beliau menyampaikan banyak kritik.
Dan itu terlihat misalnya ketika menyampaikan kritik terkait dengan deforestasi.
Bahkan ada cendekiawan Muslim Indonesia Quraish Shihab.
Fresh graduate itu sebenarnya kesempatan juga ya untuk menginvestasikan THR-nya.
Mentality-nya si Devin Mitchell bahwa si Kings bisa juara pas Summer League kemarin sih.
Itu kan bisa aja kan di next turnamen di tahun 2024 Dila ganti pasangan ah sama Bisa.
Penetapan tersangka, penyitaan aset hingga pembukuan rekening telah dilakukan oleh polisi.
Memotret lubang hitam supermasif tidaklah mudah.
2024 sudah ganti.
Kenapa? Karena nanti yang akan makanin kalori itu mereka.
Dan gue nggak punya waktu yang banyak juga untuk kayak fokus di bisnis gue.
Engkau merasakan masih ada ya beban orang lain juga yang seberat saya.
Berikutnya, berapa banyak orang yang telah berdosa?
Dalam sehari, tikus hanya diberi makan satu kali.
Dalam membuat lukisan glitter, pertama dibuat pola yang menyesuaikan dengan desain pesanan.
Atau kreditur yang ingin mengajukan penyelesaian masalah-masalah terkait dengan transaksi ini lewat PKPU ya.
Apa bisa atau enggak gitu loh. Kemarin.
Aset itu dijual 1,6 miliar rupiah dan hasilnya dimasukkan ke dalam kas daerah.
Keselamatan yang darimu, Tuhan.
Dalam artian sudah pasti dalam artian jumlah pasangan.
Intens atau lebih dalam karena satu permintaannya untuk bertemu dengan para pimpinan MUI.
Penyakit menular yang disebabkan oleh virus yang menyerang saluran pencernaan.
Kali ini saya berada di kawasan peternakan bebek di Kelurahan Rorotan, Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara.
Secara umum, pasien dengan dispepsia fungsional.
Dia datang, dia datang, dia datang, dia datang.
Mereka bisa belajar tentang alam semesta di sebuah planetarium.
Seperti Makassar, Sulawesi Selatan.
Wahyu pasal 21 ayat mulai ayat yang ke-18.
Soalnya lucu juga ya kok ya kalau misalnya kita udah dibayarin tapi nggak lulus kuliah di situ malah pindah ke tim lain, lucu ya.
Tapi mesinnya masih tradisional dan menggunakan kayu seperti ini.
Bagian paling susah itu ngimbangin sama ngikutin irama, karena nanti kan ada musiknya.
Dan dikelola oleh PT Tokopedia.
Bahkan kalau kita mau refresh ya, 2008 waktu terjadi krisis ke ekonomi global dunia.
Ya, saya kira merger adalah suatu hal yang tidak juga bisa dinafikan.
Beberapa mengambil jalan yang berbeda.
I have thought about it before. I've definitely,
Warga Bridgetown di Australia Barat.
Dan berikut ini kita dengar terlebih dahulu sambutan dari Presiden Joko Widodo dalam The Welcoming Dinner of the G20 Summit.
Dikatakan naik kelas karena penataan dan kemasan dipoles sedemikian rupa.
Berarti emang dari SMA yang pure banget ya, ini gue suka, oke deh akhirnya gue menekunin yang namanya olahraga basket gitu ya.
Inilah doa dan harapan kami.
Salah satu pertanyaan awal yang harus kita tanyakan pada diri kita adalah.
Melek itu kita mengurangi tidur.
Tahun lalu dan tahun-tahun sebelumnya juga ketika bulan Januari, Februari ya banjir.
Nah, skala prioritas ini bukan berarti seseorang tidak boleh punya keinginan. Boleh.

Jalan-jalan ke pasar bareng si Sogi.
Awalnya sering nemenin bokap balapan dong pasti dong.
Tapi juga ada manipulasi data yang kemungkinan terjadi oleh para petugas.
Apalagi kan kita sering satu ruangan nih sama kucing, kita juga kesehatan kita aman.
Bu Nadia, Presiden mengatakan vaksin Sinovac aman bagi remaja.
Pemilih yang mengajukan pindah pilih akan mendapatkan surat suara.
Ya mungkin karena banyak kali ya, jadi makanya udah lama gitu latihannya ya. Iya.
Begitu dapat emas, ya udah hormat aku sama kamu.
Setelah sampai di rumah, ini korban diberikan laptop dan dipasangi headset untuk bermain.
Ada juga teman-teman yang dulu banyak juga sekarang bergerak di bidang policy, jadi kebijakan publik itu sangat penting.
Wakil Premier Steven Miles mengatakan.
Saya pikir beralih ke angkutan umum adalah solusi cerdas selain untuk menghemat BBM.
Dan dikomentari hingga lebih dari 12.000 kali.
Harus masak sendiri atau kalau mau berbuka itu palingan di kafe atau restoran seperti itu.

Habis makan makanan berat, paling pas makan dessert lokal.
Serta bagaimana disiplin positif mampu menjadi sistem yang efektif dalam proses belajar mengajar.
Antara lain negara yang mendesain dan membuat pesawat, dalam hari ini Amerika Serikat.
Jadi artinya maksud saya kalau di DKI ini.
Terus ada lauknya, ada sayurnya, semua.
Padahal berapapun kadar alkohol dapat membuat kinerja otak tidak berfungsi secara maksimal dan meningkatkan risiko kecelakaan.
Saya kurus, tapi kurus yang kurus tidak sehat.
Templek Kaja Kangin, Kaja Kawu, Kelod Kangin, dan Templek Kelod Kawu.
NTB Bali hanya mendapat indeks 93.
Dengan akar yang terlihat di atas permukaan.
Para peneliti meyakini gunung api aktif yang memiliki erupsi lebih besar daripada Tambora.
Isian kue sus terdiri dari susu cair, whipped cream, dan pastry cream.
Dari kedua jenis itu ya.
Katanya soal apa namanya, soal karakter tim Indonesia yang sempat disebutkan tidak apa namanya, tidak terlihat begitu karakter.
Serta memastikan penegakan hukum di bidang lalu lintas lebih tegas dan transparan.
Oh, itu ngikutin alurnya.
Di samping tentunya kemarin kita bisa mencapai vaksinasi sampai dengan 1,3 juta dosis hari yang kita suntikan.
Selama ini WNA tidak dilarang.
Yang besar nanti 5.900, yang lebih besar lagi 6.700, 6.500 ya, untuk mendapatkan bahan yang akan digiling.
Lalu sebenarnya seberapa akurat PCR kumur ini?
Pada malam pertama, pria ini memperhatikan bahwa.
Apakah krisis pangan ini juga akan menimpa kita nantinya?
Terus ikutan basket aja dari situ.
Terutama agar pandemi COVID-19 ini bisa berjalan ataupun pemulihan ekonomi bisa berjalan lebih cepat karena kesehatan yang lebih pulih.
Udah dia ngasih profil gue ke yang NBA yang Indonesia kan.
Kalau saya minum air ledeng ya pernah ya.
Depan. Gerbang panoramik dikelola oleh KAI Wisata dan diluncurkan sejak akhir tahun 2000.
Kenapa mereka memilihnya di luar dari pihak sekolah, Mas Reza?
Oke, sekarang saya udah ada di Jakarta Gudang.
Diuji tanding 6 Januari juga sempat apa ya, sempat belum padu dinyatakan ya.
Di kokpit tertutup dengungan.
Untuk tidak menggelar balapan sendiri di jalan raya yang beresiko terjadinya kecelakaan.
Tidak mungkinlah di saat seperti ini ada orang yang mau meminjamkan uang miliaran hanya cukup membayar uang koper tanpa sama
Selain olahraga ada konser, ada kegiatan lain.
Istilah Zionis, Yahudi, dan juga Israel.
Jadi ya tetangga masa gitu ya.
Ngidam baru 2 bulan, baru 2 bulan jalan kan, 2 bulan jalan.
Jadi latihan harus lebih keras lagi.
Tapi kalau hanya Profesor Mahfud MD saja yang mengundurkan diri.
Latihan sama tentara kejem nih pasti nih ya, disiplin gitu. Gitu nggak?
Nah, kebetulan kita kebetulan kita datang ke sini lagi sebetulnya lagi situasi lagi nggak enak ya, karena Indonesia nggak dapat gelar di kejuaraan dunia. Berarti bisa nih, kita tanyain nih karena masih ngikutin. Boleh, boleh, boleh, boleh. Iya. Ha.
Bagaimana tidak, dalam sehari kedai ini mampu menjual hingga 2000 porsi.
Apakah hanya faktor menjelang Natal dan Tahun Baru?
Kita gantungkan kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Namun yakin bahwa hal ini tidak mengatasi salah satu masalah utama dari platform tersebut.
Dengarkan di Apple Podcast.
Yang kemudian diartikan sebagai pituduh.
Jika Anda atau seseorang yang Anda kenal memerlukan dukungan krisis,
Kayak contoh tuh John Wall masuk ke lapangan.
Inilah yang kemudian tahun lalu tidak terprediksi sejumlah itu.
Anggota DPR itu adalah koalisinya pemerintah.
akan ada tambahan tambahan lain karena ada beberapa produk yang tidak mengandung pelarut tapi masih dalam proses ya
Ya, itu yang buat Sultan mikir kenapa masuk Telkom tuh yang pertama kan beasiswa terus.
Terbuat dari rebusan mong serta selasi dan potongan timun serut.
Menurut Menteri BUMN Erick Thohir, ia masih berkonsultasi dengan berbagai pihak terkait wacana tersebut.
Bener kan berarti Ko Jojo emang yang ngebukain jalan.
Pengelola membuka 22 gardu pembayaran tol ke arah Jakarta.
Karena merasa mereka sudah bekerja dan lain sebagainya.
Tikus yang berusia 3 pekan sudah bisa dijual sebagai makanan reptil.
Tati sudah mampu mempekerjakan 18 orang warga sekitar.
And then there are a lot of other synthetic molecules.
Bugar, tidak kram pada saat melaksanakan kegiatan di lapangan.
Untuk kemudian melakukan pekerjaannya dengan baik.
Hampir di setiap sudut memiliki daya tarik, layaknya sebuah toilet di hotel bintang 5.
Baru di beberapa meter saya berjalan.
Makanya awalnya kan mulainya dari yang sekeliling kita dulu.
Ternyata hanya sekitar 170 kasus saja yang diproses secara hukum.
Tentu ada perbedaan antara kok bulu tangkis dengan kenchi.
Selain kandang harus jelas apa itu pakannya nanti yang harus Anda siapkan.
Batu kali tidak hanya bisa digunakan untuk pondasi rumah, tetapi batu kali juga bisa digunakan menjadi kerajinan yang memiliki nilai jual tinggi.
Baik, Pak Joni, sejauh ini apakah sudah ada informasi?
Yang masih mempertahankan tradisi tenun Sumba.
Maka bentuk masjid jadi memanjang.
Barulah panada dibentuk dengan mencubit bagian pinggir dan digoreng hingga matang.
Hal tertentu kenapa Syekh menolak untuk berkomunikasi, berkoordinasi dengan MUI?
Joshua Smith adalah peneliti senior di kelompok megafauna laut di Universitas Murdoch.
Baik Mbak Prita, beberapa waktu lalu kami juga mendapatkan informasi bahwa ada seseorang begitu.
Untuk 2024 memang pengaruhnya signifikan ya. Kenapa?
Jadi setiap orang, setiap siapa pun yang akan datang ke sini kita akan siapkan.
Sebab kan kemudian mau ikut dorong atau nggak ikut dorong.
Pelonggaran warga negara asing ke Indonesia.
Itu masih sanggup nggak untuk mengurus rumah dengan tipe bangunan yang mungkin sebesar itu.
Sehingga nanti Bulog itu punya cadangan pangan yang bisa kita pakai stabilisasi di akhir tahun ini dan awal tahun depan.
Apa sih semua dibukain harga ini, harga ini dibukain.
Dan kemudian pusat perbelanjaan ini penting.
Sedangkan untuk platform Fahrenheit ini masuk dalam penyelidikan teman-teman di penyidik di Barreskrim Polri.
Dan akhirnya semakin kabur, kita perjelas lagi, kabur lagi.
Secara akal sehat aja ya, common sense aja.
Kini tergolong kelebihan berat badan atau obesitas.
Karena tergiur iming-iming gaji yang besar.
Gitu kan. Ini problem kita loh gitu kan.
Laurencia Gata, Denny Irvan, Raja Ampat, Papua Barat Daya.
Terus seperti ini akan lebih pendek dibandingkan misalkan dengan raja yang duduk di pelataran yang sama.
Yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Menjauhlah dari jendela dan dinding luar dan jangan sama sekali gunakan lift.
Tapi ada juga beberapa sektor ekonomi yang sudah mulai pulih. Makanya dikatakan bahwa recovery ekonomi ya dalam setelah pandemi nantinya pun.
Kedua denominasi besar Kristen itu.
Dalam pengajian, dalam dakwah, dalam majelis-majelis taklim.
Terus ngecek ini minus.
Jadi kita mungkin akan lebih banyak gitu kan.
Itu sebenarnya tidak ada larangan sama sekali untuk.
Mungkin aku nggak ada pikiran mungkin kayak gitu.
Saya bersahabat dengan orang Israel ada.
Karena memiliki rongga yang dapat memberi sebuah hunian sirkulasi udara yang baik.
Namun Dewa menepis hal itu.
Nugas, apalagi kan kalau kuliah ini kan tugasnya banyak ya Mbak. Jadi kan kita.
Terus di akhirnya suami nelpon anak, dibawa ke rumah sakit.
Tapi setelah di Solo beda lagi pas pertemuan.
Yang sesuai dengan rekomendasi yang telah dikeluarkan oleh Pos Pengamatan Gunung Semeru.
So if taxpayers do have a problem.
Saya kira menurut kami sebagai pelaku pariwisata adalah.
Tuhan. Bila Yesus.
Itu gas alam yang disalurkan ke rumah tangga-rumah tangga melalui pipa.
Yang juga nggak kalah penting itu adalah di bagian pengapian.
Dan mereka tidak memiliki kemampuan untuk beradaptasi terhadap banjir ya.
Peningkatan ekspor impor, dan rangkaian persiapan pemilu.
Kalau hal yang tidak kita inginkan itu terjadi, bagaimana?
Adalah kegiatan pesantren kilat yang fokus pada pengkajian.
Berarti dukungan dari Perbakin udah oke lah ya.
Yang Anda lihat situasi di Mahkamah Konstitusi adalah situasi di mana akan dilakukannya konferensi pers dari tim kuasa hukum
Tapi ya kita nggak terlalu berharap banyak.
Di posisi 5 kan. Jadi ya.
Ini sekarang kita episode ke-38.
Jokowi pun membalas hal itu dengan memberikan uang saku sebagai bekal untuk Putri mengikuti kompetisi America's Got Talent 2023.
Lalu dana-dana besar juga digelontorkan untuk itu.
Nah, ini sepertinya ibu guru atau staf di sekolah ini ya.
Atau komentar-komentar, postingan, unggahan di jagat maya ini.
Oke, bahaya krisis iklim sudah semakin nyata.
Karena memang dalam tanda kutip panen raya menarik.
Ini lagi sibuk kuliah, lagi sibuk apa sih?
Nggak ada oposisi total.
Ada empat jenis lampa atau tata cara dalam berjalan di dalam keraton.
Tapi karena situasi kepolisian waktu itu.
Selama aku les itu aku sukanya bikin lagu sendiri gitu.
Yang berlatar simbol seperti Keraton Yogyakarta dengan kaligrafi Arab bertuliskan Darojat.
Lega, aman, nyaman, bersih. Itu kata-kata yang menurut saya saat ini tepat untuk mendeskripsikan trotoar di DKI Jakarta.
Kemudian daging ayam ras.
Lepaskan jiwaku dari ranjang dosa.
Bukan hanya jauh dari keluarga saja.
Mungkin sekarang ibu-ibu juga males ya gitu.
Tracing dan isolasi mandiri.
Sayur bobor kelor pun siap untuk disajikan.
Terus kalau masalah handphone sih udah biasa aja karena.
Tak heran jika warga kemudian berkreasi membuat makanan dengan bahan utama beras merah.
Jadi seperti yang tadi sempat kita obrolin juga.
Coba iseng-iseng aja foto ke mereka pas lagi sparring kalau nggak salah deh.
Atau mungkin dokter-dokter muda yang baru lulus, mungkin mereka juga bisa diberikan insentif ya untuk memulai karir mereka di tempat-tempat yang terpencil kan.
And then that's when we made the first investment.
Kalau misalkan para capres cawapres ini menggunakan media sosial, keuntungannya untuk campaign dan punya efek yang besar.
Pasar Gede sendiri telah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Mendengarkan Suara Pengharapan. Untuk informasi.
Dan kami bekerja sama dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Rote Ndao.
Karena di beberapa venue disiapkan tempat-tempat untuk penjualan dengan harapan para peserta, delegasi ataupun pengikutnya nanti bisa membeli barang-barang yang disiapkan para UMKM kita.
Karena permasalahannya kompleks kan di akar rumput ini.
Keberuntungan itu menurutku datangnya ya dari kerja keras itu sama dari doa.
Seperti salsa, caca, rumba, dan waltz.
Hal ini juga tercermin dengan diserapnya gabah kering panen sebanyak 30 ribu ton per hari oleh Perum Bulog.
Menyatakan keinginan untuk ganja sebagai medis.
Kemudian kalau kita lihat memang kebijakan ini tidak populer.
Jadi alternative livelihood ini yang memberikan dampak langsung.
Semoga saja lagu ini menambah kehangatan.
Dapat perhatian lebih lagi dari pemerintah. Karena di Asian Games kemarin udah membuktikan kan.
Terus-menerus dikompilasi. Terima kasih banyak untuk yang sudah menyampaikan dan masih terbuka bagi Anda semua.
Ia memberikan kepada orang miskin.
Sini, saya ajak Anda ke Cilegon, Banten.
Jadi semakin banyak layernya itu juga hokinya juga semakin banyak pula seperti itu, Pak.
Kita lihat nih sejauh mana kecocokan kecocokan data yang ada.
Ketika serangan mendadak Hamas ini terjadi pada 7 Oktober.
Kami harus, artinya kita pelaku pariwisata Bali harus memahami statement Pak Gubernur ini secara komprehensif, objektif ya.
Nggak tahu nih apa emang bisa kontribusi bagus ke Lakers apa enggak.
Dalam menunjukkan utang mereka kepada masyarakat.
Deo yakin pertapaan Rawaseneng akan membawa kehidupan baru.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Jadi kita mulai menerapkan sistem kerja manajemen pariwisata.
Kalau yang dulunya orang-orang sering naik di atas.
Saya dengar mungkin dalam beberapa hari yang akan datang itu.
Non apa, nggak dikendalikan oleh machinery semua.
Tapi kemudian pilihan yang paling instan ketika dia tidak punya portofolio yang memadai, pilihannya adalah memakai jalur lain.
Sebenarnya di Korea sampai sekarang untuk wilayah metropolitan Seoul, berarti wilayah Seoul, Gyeonggi-do, dan di sekitar ibu kota.
Baik, Anda berarti menyadari juga ya di lapangan Mas Viva, tadi kita putarkan informasi awal, Partai Buruh saja ya tadi mengklaim suara mereka kosong, hilang di Deli Serdang, di Jawa Barat, di Kalimantan Barat.
Dan Natalia kembali tidak bisa menahan air matanya.
Di situ ada hakim dalam asas-asas hukum tata negara itu hakim bersifat pasif dan aktif.
Hati yang murni menjadi kunci keberhasilan para pemain atraksi.
Berani banget, tapi kalau yang paling enak di sini.
Kita ketemu ya Bang di sebuah kedai kopi di Manggarai, Stasiun Manggarai.
Semakin banyak warga Australia yang meninggalkan kehidupan perkotaan.
Dan tentu saja selain YouTube dari CNN Indonesia.
nasi uduk berbalut daun gondang dia
Baik saat membela timnas, bahkan sebagai rival di klub masing-masing.
Jadi kayak gue tuh masih setengah-setengah, aduh.
Nah, terus kedua adalah TikTok itu secara visual itu menarik.
Jadi memang bukan berarti saling picu ya.
Menurut dosen sejarah Universitas Pendidikan Indonesia,
Kita akan undang orang tuanya untuk membuat surat pernyataan.
Jauh dari desa harus ngurus ke sini lagi.
Ya kan, udah 2-3 tahun pensiun.
Tetap pakai masker, terus jaga kebersihan.
Bahkan ada juga pelanggan yang berasal dari Sumatera.
Tapi membeberkan langkah konkret yang akan dilakukan terkait visi soal ekonomi.
Soalnya emang ngerasain level kompetitif aja.
Kenapa gue kecoret gitu.
Taswean bahkan terpaksa menjual rumah yang dibangun dari hasil jerih payahnya menggarap sawah.
Puncaknya tadi subuh dan ini masih naik juga. Masih naik juga. Ini ketinggiannya yang paling dalam berapa, Pak?
Mereka lagi joget bareng-bareng, seru banget.
adanya di ruangan malam barang barang periwet
Undang Undang Cipta Kerja justru itu membahayakan untuk mereka.
Pada abad ketiga sebelum Masehi.
Pemasukannya pun turun drastis hingga Rp30.000 saja dalam sehari.
Goa Jorongan Batu Kars.
Nah, kira-kira apa saja ya yang harus disiapkan? Oke, setelah kita cek air radiator, terus kita cek oli.
Dari yang tadinya saya 2,5, jadi langsung lompat ke 3,5.
17 juga dibuktikan dengan adanya rumah adat Kampung Pulo.
Ketika kedua orang tua sudah tidak ada.
Kita bisa selesaikan satu hari, waktu itu 170 ribu kendaraan. Nah sekarang 178 ribu puncaknya.
Nah, saudara-saudara, kebutuhan dan masalah kita sendiri
Kemampuan untuk menjalankan ibadah fisiknya dengan baik.
Tadi Mas Elvan sempat menyinggung bagaimana pengawasan begitu ya.
Pada telapak kaki masing-masing.
Kekayaan alam kita yang harusnya kita manfaatkan sebesar-besar untuk kemakmuran rakyat.
Ada hal positifnya di situ.
Menu menu khas Indonesia mungkin rasanya ketika bertemu orang Indonesia.
Nah, inilah kita sedang petakan betul.
Itu kan pasti mengerucut ke PKB kan.
Pokoknya aku nggak pernah ngedown aja, aku hampir jarang.
Ya jadi mungkin yang satu mungkin saya arahkan ke bulu tangkis.
Jadi awal mulanya ini kan saya ngebangun warung ini nih.
Yang nggak buat saya tersinggung gitu juga.
Saya akan menggoda orang untuk mengutuk dia.
Nah, ini makanan sarapan yang benar.
Baik, Pak Fahmi, ini terkait dengan sistem distribusi.
Dan 10 pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Bagaimana mereka bisa mengelola perasaan mereka.
Tak hanya itu, kampanye beli lokal akan diluncurkan di aplikasi Tokopedia dan TikTok.
Kalau Anda sebagai satu media yang kredibel, Anda cover both side dong.
Di tangan yang tepat, benda-benda yang terlihat biasa saja ternyata bisa berubah menjadi cuan yang menggiurkan.
Pengen pasti mau bareng-bareng lagi sahur gitu.
Dan untuk umum akan dijual pada tanggal 6 dan 7 Juni.
Pijakan saya ambles. Kotor. Hujan licin. Perjalanan masih panjang. Kami lanjut mengambil.
Banyak sekali sentra-sentra industri kecil menengah yang hari ini terdampak.
Bahkan ada yang bilang gemoysian nih, Mbak.
Jenang grendulnya ini teksturnya jadi lebih seru gitu karena ada yang kenyal-kenyal di dalamnya.
Bukan kami dong. Gitu ya. Kami tetap.
Dan juga Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Atau soal kehidupan lah. Salah satu panutan juga sih buat aku juga, kayak mau di basket pun di luar tuh banyaklah yang bisa aku ambil dari Kak Pras ini.
Satu fasilitas itu sudah diberikan atau itu udah jadi hak ini. Tidak bisa wah, ini ternyata terlalu besar ini.
Yes, ini nama gamesnya setuju nggak setuju nih, Ko.
Tapi setelah gue nonton yang ke-8 ini, gue bisa bilang yang ke-8 ini yang menurut gue paling keren deh.
Ini mungkin motivasi juga buat mereka gitu.
Yang ketiga dan keempat dari orang-orang.
Karena saya hanya ingin memastikan bahwa concern kami.
Misalnya melakukan pemboman ketika menangkap ikan.
Cuma bedanya kesannya kalau di TikTok itu kayaknya luas, oh ini nggak begitu luas, oh pas tapi lihatnya sih nyaman, benar-benar rasa kayak di desa.
Pengamat transportasi sekaligus Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta Haris Muhammadun.
Ya paling dia dapatnya sekitar 3 jutaan lah gitu kan.
Pada musim penghujan seperti sekarang ini, prosesnya membutuhkan waktu hingga 4 jam.
Nah, ini tadi sudah banyak sekali dielaborasi dari segi finansial.
Maksudnya keadilan itu memang layak didapatkan oleh David ya.
Lalu bagaimana nih langkah paling cepat untuk mengatasi ini?
Dalam sekali bakaran setiap akhir pekan, tempat ini bisa meraup omset belasan juta rupiah.
Pada penyakit-penyakit tertentu yang bisa dibiayai oleh BPJS dan mana yang harus top up. Jadi di atas.
Pesantren yang harusnya menjadi display etalase representasi Islam yang sesungguhnya.
Terhitung dari 31 Maret hingga 21 April.
Sama Nasdem dan Anies gitu terutama.
Akan melanda wilayah Surabaya Barat termasuk Gresik, Lamongan, dan Tuban.
Jadi agak masih agak susah ya. Maksudnya untuk dijangkau untuk anak-anak bisa latihan menembak.
Pemerintah Korea hanya punya satu bulan lagi, berarti hanya punya waktu kurang lebih 30 hari kurang.
Saya masih bersama-sama menghadapi pandemi global ini ya.
Berkunjung ke sini tentu saja bisa menjadi pilihan wisata religi.
Dan rencananya memang Kamis lusa kami akan mengundang sejumlah pakar terkait misalnya diskursus soal pemanfaatan ganja.
Dan transportasi berbasis daring.
Jalannya. Kita tidak perlu.
Tapi yang menarik ini.
Itu tadi cairan, mengganti cairan elektrolit.
Ikuti penelusuran saya menguak tabir Ponpes Al Zaytun bersama Panji Gumilang di Ruli Files.
Dan itu sifatnya year on year, tahunan.
Maka tenaga mesinnya berkurang.
Tetapi di provinsi lain seperti itu.
Ini konsekuensinya adalah ya sedikit banyak akan membebani program ataupun kegiatan-kegiatan kementerian lembaga lainnya.
Menurut Mbak Okta, gimana Mbak first impression naik LRT?
Yang sudah kami mintakan keterangannya.
Apa sebetulnya peran dari media itu?
Seorang yang kemudian dia pertama kali membuat rumah bordir tahun 67.
Setelah dibaca, hatinya kemudian dibakar dan kemudian ditaruh di sini sebagai persembahan bersama dengan nasi ya, Tato ya. Dan tadi hasilnya baik berarti kami.
Hingga 17 km di sepanjang aliran lahar.
Nah, jadi dua hal ini secara eksponensial meningkatkan penularan pada anak-anak dan kita bisa lihat banyak sekali mulai banyak anak-anak usia di bawah 17 tahun.
Di sini kami juga melihat ada permasalahan dari tataran regulasi dari undang. Wah.
Setuju apa nggak setuju kalau misalkan.
Maka pelaku akan memberikan yang namanya love bombing gitu.
Dirancang oleh C.P. Wol Schumacher, seorang arsitek Belanda.
Bayangin membawa PKB sekarang sampai 58 kursi, dapat sekian persen pileg, itu capaian luar biasa.
Yesus berkuasa dan bisa menyembuhkan orang sakit, bahkan membangkitkan orang mati.
Bagaimana kemudian ceritanya Pak, meskipun staf Bapak sudah menjelaskan, tapi kita pengen dengar ceritanya sampai perusahaan Bapak bisa mendirikan PT GSI Lab itu seperti apa?
Yang kedua, lebih leluasa untuk mengarahkan kritik.
Dan kemudian ada tiga klub yang dilaporkan ketika itu.
Ya, silakan waktunya 2 menit Pak Ganjar untuk menjawab.
Oh, jadi atlet pengorbanannya lu udah tahu gitu kan.
Sekali lagi minta statement dari Syekh.
Kepadatan schedule Dila nih.
Penguatan partai itu suatu keniscayaan.
Hal ini dikarenakan budidaya hidroponik tidak menggunakan pestisida dan juga tidak menggunakan pupuk kimia.
Tidak apa-apa, terima kasih Mas Reza Indragiri, psikolog forensik bersama kami di Prime News.
Tapi mengangkat kisah tentang orang Australia.
Bagaimana dengan pasal-pasal yang dikenakan kepada khusus dalam kasus DS dan juga Ika ini, apakah pasal-pasal yang digunakan sama untuk kedua tersangka?
Sebagian madu diklaim aman bahkan dapat mengontrol gula darah bagi penderita diabetes.
Tidak ada yang main di Tottenham Hotspur seperti Korea.
Mayang, salah satu pengunjung pun juga mengaku puas dengan sajian yang disuguhkan.
Yang kedua, kita harus lihat ya.
Jadi diharapkan masyarakat mengubah mindset untuk berangkat dari rumah ini sudah menggunakan transportasi umum.
Sementara itu, serangan Rusia kepada Ukraina pun menyebabkan pavilion Rusia di acara Mobile World Congress.
Atau dari jajaran apa pun.
Kita itu harus tahu label nutrisi di belakangnya.
Pabriknya di Indonesia. Politik.
And there's many different recipes online as well.
Rest area ini mulai dibuka pada Minggu dan dapat menampung 250 kendaraan. Mesti saka jembatan.
Berhasil lolos seleksi nasional masuk perguruan tinggi negeri.
Senior lah ya. Sekarang juga sekaligus ini ya.
Atau yang sebelumnya ada pembatasan jumlah jemaah akhirnya sekarang diperbanyak.
Yang kedua juga dengan inflasi.
Selain menjadi transaksi jual beli, Pasar Pabean juga menjadi simbol keanekaragaman yang tetap lestari hingga saat ini.
Oke, berarti itu sekali, ibaratnya kalau kita habis tanding, prestasi kita bagus, itu sekalian nabung untuk nanti turnamen berikut gitu.
Akhirnya saya pun berhasil melakukan perjalanan mudik ke Bandung sekaligus jalan-jalan dan wisata kuliner tanpa uang tunai.
Karena memang yang akan diambil alih atau yang dituntut untuk ditertibkan.
Semoga abis ini, abis setelah dapet nipet berarti Bu ya rawan asem ya?
Di pen area timnas gitu.
Itu bisa, kalau dengan cara manual, itu bisa menghabiskan waktu sampai 3 hari.
Baik, terima kasih Wakil Ketua Umum Apindo Bidang Ketenagakerjaan, Bob Azam.
Kedisiplinan dan fisik, dan itu penting karena.
Dulu, terminal ini dikenal rawan tindakan kriminal.
Yang kedua, ukuran sangat kecil di bawah 200 gram.
Berarti sebulan bisa berapa ribu ban yang Bapak olah?
Agar penatalayannya yang setia.
Informasi pertama, Presiden Joko Widodo menghadiri konferensi tingkat tinggi atau KTT Uni Eropa ASEAN di Brussel, Belgia.
Ketua timnya itu jangan orang partai.
Nah, keharusan memiliki Hayya Card ini.
Kalau untuk yang pindah pilih sendiri,
Keterima. Cuman gak lu ambil?
Atau memang punya masalah sendi-sendi panggul.
Nah, di sini kita bisa melihat tiga.
Masyarakat nanti akan bisa merasakan bahwa menggunakan kompor induksi.
Bahan yang bisa menguapkan keringat dengan cepat.
Ada yang digunakan juga pastinya untuk kapal, untuk nelayan dan sebagainya.
Sehingga yang muncul kuat itu adalah fandom culture gitu.
Langsung ini adalah yang dibutuhkan.
Jadi bisa dari situ saja sudah kelihatan bahwa kita selama ini kebijakan pembangunan pertanian kita itu terlalu fokus ke konsumen.
Ya, sering ditemui di pintu-pintu stasiun kereta, halte bus hingga permukiman penduduk. Ini dia.
Jadi ini kejadiannya lambat atau cepat gitu kan. Tempo.
Lebih banyak dari kubunya Anies sama kubunya Ganjar gitu.
Tangan harus kuat menahan rasa panas ketika mengadon ya.
Disampaikan oleh Pak Cucu itu 20%.
Tapi kalau udah main di lapangan dia bakal serius.
Bawa barang bawaan yang ditaruh di atap mobil ya.
Bulan Ramadan baiknya memanfaatkan THR untuk investasi.
Satu hal yang kita perlu belajar penting dari kejadian gempa Cianjur.
Tapi harapannya itu bisa sholat berjemaah.
Mungkin kalau yang Kristen aman sih ya. Yang enggak.
Ide untuk mencari daging yang lebih enak adalah untuk membujuk lebih banyak orang.
Kita harus sama-sama sadari bahwa kejadian bencana ini yang terjadi.
Jadi kalau lo bilang gimana caranya Bang, ya kebetulan memang.

Itu pun masih harus dibagi lagi dengan tiga orang rekan kerja yang lain.
Partikel-partikel garam itu yang membuat dia lebih berat.
Mas Gibran yang keluar lebih dulu menyerang.
Satu ban aja ini.
Itu pernah kejadian airnya nggak masuk.
Rasanya yang nikmat membuat tempat ini tak pernah sepi pengunjung.
Berbagai atraksi yang memukau membuat para penonton lupa akan teriknya matahari.
Itu mungkin bisa aja tergerak untuk kemudian memilih si kandidat ketika misalnya tadi dimensi emosional.
Apakah memang nanti mereka supaya tidak saling bersaing?
Untuk menyampaikan sukacitanya bagi warga Muslim yang sedang menjalankan puasa di bulan Ramadan.
Jadi mereka biasanya di daerah pesisir bergeraknya lalu baru ke laut dalam gitu.
Saya ingin ke DPR terlebih dahulu.
Karena mereka sepanjang Juli sudah mengalami kenaikan harga beras bahkan sampai 11.
Terdiri dari berbagai agama, berbagai suku, berbagai kepercayaan.
Sebagai sarana mobilitas dengan alasan harganya sangat terjangkau.
tata usaha di seman sembilan gue
Capaian-capaian untuk penurunan.
Kaitan sama yang perempuan tadi ya, Mbak.
Beban berat BUMN karya semakin menumpuk.
Terletak di pusat kota Bandung, kawasan Citarum memiliki banyak tempat makan yang cocok dijadikan tempat sarapan.
Dan hingga saat ini petugas gabungan dari TNI, Polri, dan Satgas Penanganan Banjir Pemkot Jakarta Timur.
Kini melalui peraturan Menteri BUMN, hal tersebut tidak lagi berlaku.
Ya udah akhirnya gue di bidang otomotif.
Sebenarnya dibutuhkan sebenarnya untuk Satria Muda.
Bak pahlawan, anggota Gulkarmat yang di masyarakat populer disebut anggota Damkar ini
Itu Josh Giddey itu ternyata fenomenal juga ya kalau gue lihat-lihat ya.
Jika itu membuatmu senang, lakukanlah.
Menurut saya tidak ya, karena apa namanya, kita bicara soal implementasi politik merangkul.
Dibandingkan dengan daerah di Jawa dan terutama dibandingkan dengan Bali.
Barulah betis domba utuh ini dihidangkan bersama bawang goreng dan lada hitam.

Pasar buka mulai pukul 6 pagi hingga 4 sore.
Nggak mungkin produk UMKM ini berkompetisi gitu ya.
Pesawat tersebut tidak bisa berumur panjang.
Karena bagaimanapun potensi konflik of interest itu tinggi.
Ya, gara-gara keluar negeri melulu sih.
Akibatnya gerakan tubuh mungkin akan menjadi tidak teratur.
Satu kereta itu 1,6 miliar.
Pak Arief. Pak Arief, kalau kita melihat ancaman krisis pangan ini kan kian nyata.
Jadi kita pun di sini juga harus mendaftar untuk pelaksanaan umroh.
Rutinitas dia lanjutkan dengan mix commuting menggunakan LRT dan dilanjutkan dengan bersepeda sejauh 2 km untuk tiba di kantornya di Jalan Tendean, Jakarta Selatan.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Kalau memang ada luapan emosi, apa gerangan yang memunculkan?
Di sudut-sudut wilayah seluas 1.280.000 km persegi itu.
Weight range, it causes so many chronic.
Ya, nggak mungkin, nggak mungkin kan ya?
Setelah dapat emas ini nanti kan.
Nah, ini yang penting adalah record dari data-data tersebut.
Ya, yang menarik adalah apa namanya ini rencana pembelian ini mulus-mulus saja gitu.
Titik dan harinya, jamnya kami dengan bank-bank juga beda.
Kalau kita ada uang lebih, mumpung harganya lagi murah.
Satu, menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa.
Dan membangkitkan memori masa kecilnya.
Atau yang biasa kita sebut UNSW.
Yang 2 minggu jatah setelah libur Lebaran itu disimpan di dalam rekening yang berbeda.
Juga sinkronisasi koordinasi antar kementerian itu sendiri.
Namun bila Anda ingin pengalaman yang berbeda, Anda bisa datang ke Kampung Pathuk, berjalan di lorong-lorong kampung.
Maka kita harus tahu saldonya ada berapa.
Di waktu tepat sebelum Yesus datang kembali.
Apakah ini berkaitan karena masih muda belum terlalu mau itu melanglang buana atau kenapa?
Ke tempat yang tinggi.
Yang dijual di kawasan Jabodetabek, Banten, hingga Provinsi Lampung.
Kendati bullying dan ragging sama-sama berbahaya.
Naruh di reksadana itu ya.
Terus udah deh kita oles-oles sampai adonannya habis atau sehabisnya nori yang Anda punya pemirsa.
Biar untuk sekali ngomong berwibawa juga ada sih.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.
Oh, dia harus bagus di belakang.
Tapi aliran-aliran tersebut tidak mempengaruhi sepasang suami istri di Banyuwangi, Jawa Timur ini yang memberi nama anak-anak mereka dengan sebutan inisial.
Mau nggak pemain pemain terbaik Liga Mahasiswa main di klub kecil yang nggak memiliki fasilitas yang harusnya dia dapat.
Itu pun tidak boleh menunjukkan rokoknya dan minumannya kan gitu.
Jangan membiarkan itu menjadi melonggarkan atau menurunkan pengharapan kita.
Waktu tahun berapa itu cukup super juga kan timnya. Mm-mm.
Jadi kita punya bayangan kalau sampai terjadi worst case, saya nggak ngerti lagi korbannya akan berapa.
Oke, artinya itu kalau misalnya sudah ditemukan hal seperti itu.
Sementara terdapat 1.500 pasien yang sembuh.
Mulai tahun ini ada tambahan satu lajur di jalur tol Cikopo Palimanan.
Nah, ya saya diminta nyumbang, ya carilah sumbangan-sumbangan.
Tapi berarti kamu pas semifinal sendirian.
Nah, ini kayaknya harus ngelihat lagi nih.
Pokoknya nggak rata-rata tapi di bawah rata-rata gitu.
Tentukan dulu mau turun naiknya pakai kaki apa yang di hook.
Ini berlaku hanya pedagang luar negeri di marketplace cross border.
Pulau yang berada di lepas pantai barat pulau utama Papua dan berbatasan langsung dengan Laut Seram ini.
Nah, untuk orang yang akan umroh.
Kondisi di mana flight spoiler membuka.
Emang dibalik aja kalau kalian kerja, emang masa depan kalian juga gimana?
Namun hal ini berdampak juga pada minat mahasiswa untuk meminjam buku di perpustakaan.
Dan langsung dikawal oleh Pak Kapolda, saya kira ini sangat responsif.
Kalau sampai basah besok main basah-basah gak lucu juga. Kok tapi itu by the way kalau di
Kiranya lagu-lagu yang kami hadirkan dapat membawa berkat rohani serta membawa kesegaran bagi jiwa.
Dan jangan lupa ditekan-tekan sedikit.
Di masing-masing perusahaan mereka juga masih ada benefit yang lain.
Yang dia masukkan adalah plankton-plankton dan ikan-ikan kecil. Iya.
Dua menterinya dilaporkan ke KPK.
Kecuali ada satu figur yang anjing.
Tetapi marilah kita belajar untuk optimis bahwa.
Akhirnya ya gue coba iseng iseng lah, gue kontak lagi orang FIBA itu.
Ku dengar lagu yang senang.
Itulah forum paling bermartabat untuk menguji.
Soalnya gue liat di IGDBL, gila nih. Apa gila, kayak seru banget gitu kan.
Lalu saat berkendara beristirahat setiap 3 jam sekali.
Jokowi mengatakan hubungan ASEAN tidak selalu diwarnai dengan kesepakatan.
Nah, sekarang kita konsentrasi untuk.

Beda warna aja teh, kalau dia kan pakai kayu secang ya.
Genre, konten cerita yang menjual, mampu menentukan target market, hingga mampu menyadari dan membangun konsep bisnis animasi standar internasional.
Akan kita jadikan menjadi satu entitas saja juga mungkin menjadi perlu menjadi semacam perhatian ya.
Hanya memang masih juga pembatasan sosial diberlakukan.
Demi Allah, saya bukan orang sadis, tega dan
Produksi kerupuk kulit dan dorokdok besutan Firwan semakin meningkat dan berkembang hingga 1 kuintal per minggu.
Pertama pertimbangannya adalah pada bulan Juli mendatang membuka masker hanya di luar ruangan.
Mempertahankan berada di posisi.
Sebentar lagi pemilu, ada pilpres segala macam lah ya.
Semua negara sekarang ini konsentrasinya hanya di dua hal ini. Konsentrasi di dua hal ini.
Ada pantun seperti biasa atau enggak?
Jadi akar masalah adalah illegal occupation.
Peran kita masing-masing kan begitu.
Sejauh Rans melangkah di playoff musim lalu.
Dalam kegembiraan itu ditambah dengan momentum selebrasi menjelang Lebaran.
Mudah-mudahan lagu ini bisa menjadi berkat bagi kita semua.
Lanjut dikukus hingga matang. Dari Cina awalnya, lobak itu terdiri dari ketan, lalu dicampur dengan
Begini, yang namanya puasa itu hukumnya wajib untuk yang beragama Islam. Ada kok cara berpuasa yang aman, terutama untuk penderita maag.
Saya mencoba untuk terjun ke Sungai Progo.
Jadi kita staging, ini akan menambah sekitar 4.500 km pipa lagi.
Dr. Chandra menambahkan bahwa minyak yang dengan asam jenuh mengandung kolesterol.
Mulai karir dari masih muda banget, 12 tahun.
Jangan lupa untuk selalu melakukan pemanasan dan berolahraga dengan teknik yang benar.
Jadi sehingga terpantul gitu matahari ya secara refleksi.
Jadi gue kayak ya gue suka nonton.
Karena senang sekali kalau saatnya Indonesian Night Market bisa menikmati.
Agar pengiriman barang tidak mengalami keterlambatan. Ntar dulu, tunduk.
Lalu mesin cuci tersebut Anda beli dengan bantuan paylater.
Itu akan terjaga dengan gizi yang baik yang ada di sana.
Di scrimmage terakhir itu gue juga ngerasa.
Juga banyak juga korbannya yang sudah melaporkan.
Sumbawa dan kita ditemani oleh.
Dan jangan ambil keputusan penting.
penerbangan itu. Nah, sekalian Bapak, jadi bagaimana di Indonesia sendiri?
Kemudian pastikan kecepatannya maksimal 60 km per jam.
Ada potensi banjir rob dan gelombang tinggi laut hingga lebih dari 3 meter.
Baru kemudian tahun 69, 2 tahun kemudian dia memiliki 3 rumah bordir.
Sengaja memprovokasi lewat media sosial.
Kemudian juga kami juga menyediakan crane.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.
Biasanya bertepatan dengan liburan sekolah.
Bagi masyarakat Indonesia WNI yang ada di Denmark maupun mungkin WNI yang ada di sini ya.
Terus barang-barang yang kita pakai juga nggak bersih, itu pengaruh gitu ke kuenya.
Jadi ini akan menguntungkan salah satu kandidat.
Pagi, Mas dan Mbak.
Yang jadi persoalan kan bukan shock absorbernya anggaran kita.
Bilanglah itu dia nangis, ada darah ini.
Ya, jajanan pasar ini disusun.
Terletak di lantai 62, restoran Toms oleh The Langham Jakarta ini menyajikan pemandangan yang indah bagi para pengunjungnya.
Usai memesan jamu, telinga saya terusik suara serupa orang menumbuk padi.
Parpol lah yang mewakafkan diri setiap saat.
Kepala Eksekutif Asosiasi Perbankan Australia.
Halus, halusan, ada yang gagah.
Sementara ini kan kita lihat Mas Gibran itu agak pendek-pendek dan terpotong-potong bicaranya ya.
Ku kan pergi bersama Dia.
Jadi banyak upaya yang telah dilakukan oleh perusahaan-perusahaan di sektor penambangan.
Namun ada pula yang berpendapat bahwa faktor terbesar yang menyebabkan lonjakan harga listrik baru-baru ini masih belum diatasi.
Apakah ini justru berpotensi membawa masuk orang orang toksik ke dalam pemerintahnya Pak Prabowo?
Di situ apa yang menjadi concern di pesisir barat itu?
Bahkan menurut catatan International Diabetes Federation pada 2009.
Harus menjadi konsentrasi kegiatan dan pelayanan.
Kenapa? Karena sering kali yang kita anggap sebagai kebutuhan belum tentu di lapangan itu menjadi kebutuhan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akan mulai menerapkan gerakan Jawa Tengah di rumah saja pada 6 dan 7 Februari 2020.
Damaikah di hatimu? Bersediakah jumpa Tuhanmu?
Masih dilakukan dalam ritual Cap Gomeh di Singkawang.
Wah, ini bisa menambah rasa banget nih.
Kemudian di kampus saya sendiri di University of Nottingham kadang suka membagikan iftar atau takjil gratis gitu, Bu.
Selain lebih murah, proses pengukusan dengan kayu bakar akan menghasilkan aroma khas yang menambah cita rasa ketika disantap.
Menanggapi soal durasi karantina, ia berharap dapat dikaji dengan mempertimbangkan.
Karena kita menyaksikan jumlah kekerasan pada perempuan.
Pastinya di renovasi ini bukan kepentingannya.
Harta hari tua. Ia takut.
Natrium klorida yang dibawa ke awan dengan menggunakan pesawat terbang.
Di rumah makan yang berdiri sejak 2000 ini, total 15 menu dapat dipilih baik yang kering maupun berkuah.
Belum lagi kandungan mikronutrien lain seperti potasium, kalium, dan vitamin B yang juga sangat bermanfaat bagi tubuh.
Nah, ini kan nanti akan makin banyak lah.
Lulusan LPDP-nya ada ratusan yang ternyata.
Kami itu Presiden perintahkan, kami itu membuat semua rencana-perencana itu.
Kalau yang keruhnya ringan, umumnya masih bisa diperbaiki dengan kacamata, kita berikan kacamata.
Nah, lu gimana tuh untuk adaptasi ke mereka yang lebih sering istilahnya dipanggil dibanding lu?
Itu kan berarti kan sentimennya udah mulai ada gitu ya.
Dan pasangan Capres-Cawapres Ganjar Pranowo dan Mahfud MD yang mendapatkan 16,45% suara.
Tapi untuk sekarang sudah Prancis sudah memberlakukan sudah bebas seperti new normal.
Sehingga mereka tidak pernah terekspos dengan gagasan yang berbeda.
Lewis Hamilton itu kan nggak pernah di tim jelek.
Dari segi motifnya tetaplah sama.
Bertentangan dengan pemerintahan Allah.
Itu dibolehkan di bahan baku. Ya.
Yeni juga ya, Yeni Wahid ya. Sama Mbak Yeni Wahid gitu.
Untuk bisa melakukan alih teknologi bersama-sama.
Sehingga mungkin pilihan ke selatannya itu juga akhirnya mereka menuju Semarang dulu baru ke selatan.
Wi, ini kan kita belum dengar langsung nih dari Owi nih.
Yang mandatory spending yang tadinya cuma 5% dari APBN, sekarang justru Ibu Sri Mulyani kasih kita
Karena sebagian besar saat ini kan menggunakan LPG.
Dan itu akan diselesaikan atau dituntaskan oleh pihak penyedia.
Tujuan penggunaannya adalah menumbuhkan dan memelihara kesehatan rambut.
Seperti yang sudah Mas Iqbal bilang tadi.
Sebelum diajarkan kepada orang lain.
Merasa kemudian menjadi bagian kekitaannya.
Kita harus menghormati dan menghargai orang tua duniawi kita.
Lantas, apa bahan dasar roster dan bagaimana cara penggunaannya?
Sekarang kan kita sangat familiar kopi susu atau boba.
Kita nggak menentukan mahar tertentu.
Teknologi sprinkle pada pertanian holtikultura yang diterapkan di petani muda keren.
Terutama pemudik yang melintas di Provinsi Lampung pada malam hari.
Lalu tinggal dipilih dan pilih opsi scan ulang saluran TV digital.
Kiai Nur Iman adalah kakak kandung dari Sri Sultan Hamengkubuwono pertama.
Kita belum menghadapi kondisi yang normal ya.
Tapi kalau di sini udah sama periksa darah juga kena tadi 230 dan itu ya terjangkau daripada yang di klinik.
Bulls yang pertama tiba-tiba harus ngelawan yang di era kedua. Mhm.
Saya pun dari kecil sudah di sini dan saya juga generasi kedua ya di sini.
Anda hanya memerlukan wadah, bibit tanaman, air, dan juga sinar matahari.
Ini mereka yang kemudian tadi yang di generasi positif tadi ya kalau kita melihat sentimen.
Jadi gue dulu itu tahun 2004 itu kan ngikut sama saudara kerja.
Ya pastinya penggemar-penggemar judi menurut saya kan.
Kalau dengan kumur dan saliva itu lebih nyaman, lebih mudah.
Sekali lagi inflasi ini kunci. Kunci.
Basically, I just started playing a lot. I played soccer, I played hockey, I played basketball.
Ini sesuai peraturan kepolisian nomor 7 tahun 2022.
Nah, bekerja sama apa? Yaitu menyelenggarakan apa yang dinamakan Festival Makanan dan Musik Indonesia.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Dan ini waktu yang saya tunggu-tunggu, waktunya mencicipi ikan bawal yang telah saya panen.
Gue masih jauh lah, gue masih begini doang.
Kita lanjut ke yang manis-manis lagi.
Tetapi argumen etis ini bisa dinetralisir dengan argumen politis.
Tinggi banget ya Ko Roni tuh diem diem.
Ini kalau misalnya mereka nggak nge-DM kita, buat kita aja ya berarti ya Cen ya.
Itu kalau waktu itu belinya.
Jika sudah merasakan gejala seperti ini, sebaiknya segera periksakan diri ke dokter.
Dan yang kedua adalah baik TikTok, baik Tokopedia, pedulilah.
Nah, jadi saya rasa kita jangan tergesa-gesa.
Karena kita juga sudah menunjuk kemarin auditor.
Apalagi termasuk Ortuseight Running yang kita umurnya baru 4 tahun.
Jadi sejauh ini masih sangat terkendali.
Kita sudah lama menunggu juru selamat kita kembali.
Dan kemudian juga nanti dengan surat edaran Menteri Agama.
Nah, daerah-daerah itu uangnya itu dibelanjakan dalam bentuk bantuan sembako.
Dalam agama dalam rumah ini ada empat.
Mungkin setelah kita sama-sama melihat.
Pernah, pernah kan gue main TikTok juga gue sekarang.
Kalau dia punya rumah, maka dia akan terikat kan pada satu lokasi dan sebagainya.
Jadi Biak ini berbatasan langsung dengan wilayah Pasifik.
Lo milih anak lo ngikutin jejaknya Mas Owi sebagai atlet.
Pak Aris sebagai Kepala Bapanas sangat komit dengan kesejahteraan petani.
Serta tentunya harus membangun budaya masyarakatnya.
Dengan satu sama lain. Jadi untuk di Melbourne.
Apa tadi, izin dari orang tua.
Tentu ada yang bermasalah ya.
Tapi Presiden sempat tanya kenapa harga PCR tidak bisa semurah negara lain begitu?
Berkenalan itulah paling utama.
Penyelamatan anjing gitu ya, Kak.
Nah, untuk membahas seputar respon netizen pasca putusan MK ini, saya akan berbincang dengan pengamat media sosial Indonesia Indikator, Asrari Puadi.
Eits, birnya dari campuran jahe, cengkeh, kayu manis, gula pasir, dan gula aren kok.
Ada katanya Pak, saya udah terlanjur aja ini, udah terlanjur masuk. Tadi.

Itu diajak ke Kyrie Irving pusing kali ya.
Bukan merebut, mempertahankan si gold medalistnya apa pun itu.
Rata-rata per orang mengantri sampai 1 jam.
Sebelum diundang, sebelum diregulasi.
Sehingga negara gitu ya, menggunakan ASN yang
Sekitar 2 sampai 3 jam.
Mereka datang aja sendiri, mereka jalan-jalan di depan rumah.
Kepala Badan Pangan Nasional atau Bapanas Arief Prasetyo Adi.
Nah, sekarang ibaratnya contoh lah.
Atau tinggi, terlalu tinggi di tingkat konsumen, atau terlalu rendah juga di tingkat petani.
Dari biaya retribusi yang dikenakan kepada pengunjung.
Kita harus menerima keadaan.
Walaupun banyak dipengaruhi oleh harga komoditas, oleh kondisi ekonomi eksternal.
Mengkhawatirkan bagaimana nilai mobil-mobil mewah itu manage-nya bagaimana.
Tetapi pada saat saya tanya, tetap.
Saya sekarang itu sedang.
Nggak beda dengan di Afrika, sama aja.
Sampai sejauh ini belum ada perintah ataupun arahan yang mengharuskan kita.
Dari situlah kemudian visi disusun.
Sebab untuk itulah kamu dipanggil.
Kemudian langsung Pak Presiden kemarin juga kita mendampingi beliau.
Untuk membeli makanan dan minuman tanpa pemanis tambahan.
Pasti otomatis pengeluaran kita akan mengikut juga.
Asal policy, asal visi yang diserang, nggak apa-apa.
Itu disuruh bokap atau gimana?
Ada khusus sampah organik dan juga sampah non organik.
Seperti misalnya mengamati kegiatan apa yang tampaknya anak sangat senang untuk lakukan.
Bergeser ke Jakarta Pusat. Ada rumah
Bantu kontrol gula darah. Dari keempat jenis
Kedai ramen ini buka mulai pukul 7 sampai 11 malam.
Di tahun ke-35 pelayanan.
Punya rasa terima kasih terhadap bola basket.
Capai apa yang kami harapkan.
Emang lu UI jurusan apa?
Dan itu kemudian karena alternatif hutang menjadi hal yang sangat mereka pakai.
Kita lanjutkan, setelah itu baru kita goreng bersama-sama.
Sampai tahap tertentu akan mengalami pengenceran.
Merupakan salah satu variable yang dominan untuk menentukan ataupun menaikkan harga cabai ini ya Pak ya.
Karena rakaat itu ketetapan.
Peran orang tua sangatlah penting dalam mengawasi anak dalam membatasi main gawai.
Aduh, saya jadi ter.
Terhadap apa yang disebut makanan sintetis itu.
Heroik lah. Kiprah.
Jadi Victoria ini adalah orang Indonesia.
Membuat bakso Wonogiri terkenal hingga ke seluruh Indonesia.
Terakhir, akibat konten tebak-tebakannya yang menyinggung agama, Galih Los ditetapkan menjadi tersangka dan saat ini tengah menjalani pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Habis itu gue liat anak basket.
Tapi juga jadi pusat kuliner. Salah satunya yang terkenal, choipannya.
Untuk mengatasi itu ya.
Mereka tahu saya sedang berpuasa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Bahkan lebih dari 160 ribu postingan itu hanya untuk bicara soal nazar pemilu.
Kalau keluar terpaksa lakukan dengan ketat 3M dan tentu saja menghindari kerumunan, dan itu juga harus kita lakukan.
Kolam atau blumbang yang berada di sekeliling masjid-masjid tua di Yogyakarta.
Evakuasi melalui jalur udara dilakukan karena pengungsian melalui jalur darat akan membutuhkan waktu lama.
Karena mereka kan cuma punya laut di.
Di sana ada apa penanda kami ada di sana gitu.
Tapi yang pasti batubara bisa menjadi penopang ya.
Karena dari mereka-mereka inilah kemudian anak turunannya itu menjadi ulama-ulama terkemuka di Jawa sampai dengan sekarang ini.
Jadi kalau untuk makanan Indonesia ya mau nggak mau harus masak sendiri.
Dikembangkan sehingga terus-menerus berkembang.

Also availability now on.
Nah, dalam hal ini maka yang kita fokuskan adalah hal-hal yang sifatnya rutin, wajib.
Ya, kalau saya membuat film itu kan memang.
Ini rencananya mau gimana? Mau dilanjutkan atau gimana?
Ya, dan apa namanya, tugas dan tanggung jawab.
Di jalan apa di Merak.
Ke sana juga apakah masih terus datang?
Bikin dengan model lain yang bisa dipakai hari-hari.
Soalnya kan kalau pas kuliah itu ada syarat ngumpulin poinnya segala macam kan.
Namun setelah dicoba, ternyata rasa gabungan sate domba yang gurih dengan pisang bakar yang manis sangat cocok.
Seperti remaja kelas 9 SMP di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Masih untuk negara seluas negara kepulauan seluas Indonesia ini.
Memang membutuhkan proses yang cukup lumayan panjang.
Namun kalau kita lihat dalam produksi yang bisa dikatakan cukup profesional.
Nah, pada saat kondisinya sudah terjerat dan multi platform seperti itu,
Ukuran kepala kecil atau presta, dan ukuran kepala besar atau shredder.
Yang akan dapat menentukan.
Malamnya belajar untuk IELTS.
Nah, ini kemudian kalau kita simulasi dari data 2022 dan 2023, lanjut.
Padahal di sini ya kalau dilihat tuh, semua makanan berjejer semuanya.
Gitu, karena untuk menjadi seorang atlet itu Oh.
Nah, pola makan atau asupan makanan yang kandungan dalam kedelai yaitu namanya isoflavon itu cukup tinggi.
Jadi saya usulkan bahwa dari 92 fakultas kedokteran kita tingkatkan menjadi 300 fakultas kedokteran.
Ada oposisi sangat kecil dan itu nyaris tidak dianggap, ya, dianggap.
Tapi terus jangan APBD-nya dipakai yang lain.
Penelitiannya merupakan bagian dari semakin banyak penelitian yang menunjukkan bahwa mengatasi masalah tidur mungkin merupakan cara yang efektif untuk mengatasi gangguan tersebut.
Sasmita. Selamat pagi.
Bisa Anda gambarkan suasana terkini di sana?
Jadi kami tidak bisa menyebut satu persatu dan kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak.
Yang selanjutnya ada di Bumijo dan di Gowongan gitu kan.
Permatanya aja buat tembok ya. Permata, ya.
Padahal perpaduan visual dan juga musik yang ditampilkan dapat memberikan nuansa yang lebih mendalam saat kita menonton.
Atau makan bareng, open house begitu kan. Betul.
Lalu, bagaimana cara mengkonsumsi?
Mereka mengatakan tidak sanggup membeli peralatan masak baru.
Hanya waktu 5 hari, salah satu isinya telur.
Tadi saya ikut deg-degan loh melihat kamu tadi pas lagi di sana.
Kala untuk mencukupi kebutuhan hidup ia dan keluarga yang dicintainya.
You're going, you run into trouble. Alternatively, it could be disrupting their ability.
Kita persyaratannya adalah bayi sehat. Ya, bayi sehat.
Hidangan khas Ramadan umumnya identik dengan makanan dan minuman manis seperti takjil es campur, es buah, atau es pisang ijo yang menggunakan gula pasir, sirup, dan kental manis.
Gitu. Tapi kalau si komisi Women in Motorsport itu berarti dia dari tahun berapa, Mbak?
Dari kacamata seorang Ujang Komarudin.
Dengan beragam jenis motor balap yang dibagi dalam 8 kelas balap.
Data rata-rata penambahan kasus harian COVID-19 di dalam negeri kembali menyentuh 8 ribuan.
Penyembelihan ayam dilakukan sebagai simbol persembahan kepada arwah nenek moyang.
Apalagi jalur Gaza gitu kan. Jalur Gaza ini.
Butuh keahlian khusus dan harus terbiasa.
Namun sejauh ini, jumlah ruas jalan yang telah dipasangi etle di Indonesia.
Kira-kira jaraknya 50 kilometeran lah dari Jakarta.
Terletak di Nyarumkop, Singkawang Timur.
Dulu ini tuh semenjak sebelum dipanggil timnas ya, kayak yang kan latihan PON tuh. Biasanya selalu kayak misalkan latihan PON tuh jam 6, pasti nge-gym dulu siang atau enggak paginya jam 2 nge-gym dulu, jam 12 nge-gym dulu.
Indonesia, tanah yang mulia, tanah kita yang kaya.

Kemudian ada ikatan yang bagus antara balok dan apa namanya tuh ikatan balok dan kolom, kemudian juga semennya tidak diirit-irit.
Di lapangan free, tidak dipungut.
Apalagi mereka latihan pasti menurut saya udah all out lah gitu. Udah ya memang dari hasilnya itu ya kurang memuaskan lah ya, nggak ada yang bisa jadi juara gitu. Ya menurut saya.
Lalu yang kedua itu krisis energi.
Dan itu kebijakan yang bisa ditempuh tidak hanya program sana sini, khusus dan lain sebagainya.
Silakan waktu Anda 2 menit menjawab, dimulai ketika berbicara.
Selain untuk menumbuhkan jiwa nasionalisme.
For our communities and tackling the climate crisis. Climate justice is what we need, not fossil fuels and corporate greed. Climate justice.
Tapi kan terhitungnya sedikit kalau latihan nembak gitu, Om.
Misalnya satu ruas gitu dengan misalnya alasnya rumput.
Itu naik sekitar 154% dari normal.
Kenapa kalau biasanya kalau ketan yang masih baru banget.
Terus tadi tertarik karena di sini bisa ngelihat live cookingnya.
Jadi memang olahraga golf itu yang paling cocok.
Serta naiknya kadar kolesterol dan gula yang bisa berujung pada obesitas.
Faktanya, hingga saat ini belum ada obat tetes mata.
Lo nggak harus melulu kerja corporate atau misalnya.
Karena ini yang membuat risiko mortalitas jadi tinggi.
Mereka bisa punya pasar juga di Indonesia.
Akhirnya, oh kayaknya bisa nih beli.
Dan dia akan didampingi oleh Babinsa dan Babin Kaptimas.
Sampai 20% itu bisa mengurangi.
Oh, jadi emang pilihannya pada saat itu itu doang.
Meski harga lebih miring, kadang wisatawan berpikir bahwa besaran harga mengikuti kualitas rasanya.
Karena ketika nanti kipas angin itu mengarah ke diri aku.
Para tukang bubur ini memulai bekerja saat kebanyakan orang sedang tidur.
Becak memang tidak didesain untuk dipadukan dengan motor.
Tinggal Tinggal satu lagi dan bola di depan net nyangkut nggak jadi menang.
Namun nyatanya saat tiba di Jerman, mahasiswa tidak dijemput.
Kita juga ada di 16 ruas itu kita siapkan juga khusus crane untuk sewaktu-waktu mengangkat.
Kalau orang awam nggak punya channel ke TNI Polri, pengen latihan menembak, emang gimana sih?
Didistribusikan, digunakan dalam konteks.
November sampai 2 Desember.
Tentunya ini sudah menjadi pertimbangan yang sangat matang dari Coach Shin Tae-yong.
Kemudian juga kesadaran dari para pengusaha lokal.
Yang terindikasi terpapar ginjal akut.
Kita ngedraft, terus kemudian itu kan melalui proses negosiasi yang.
Kita hanya dipertemukan dengan apa yang ingin kita temukan.
Nah, ini yang bikin berbeda dengan lainnya.
Mungkin power sih ya. Karena gue badan gak gitu gede juga.
Dokumennya tidak diketemukan dan entah ada di mana.
Dengar lagu Indonesia Raya berkumandang di negara orang, wah itu perasaan yang.
Jadi nanti betul-betul harus penyidik.
Bahwa ada lebih dari 45 ribu orang jamaah lansia yang akan berangkat pada tahun ini.
Mungkin kangen orang tua juga kan.
Pemulihan ekonomi juga tidak boleh meninggalkan atau mengabaikan pemulihan kesehatan.
Jadi mereka sudah melihat dan ya kita harapkan ini tidak mengganggu upaya untuk melakukan konservasi maupun pelestarian.
Young babies are vulnerable to measles. It can lead to a nasty pneumonia. Sometimes it can cause
Maka di tempat itu ada kain sehingga keragaman itu ada.
Sabah, Malaysia, karena Rikah Ika.
Apakah gelar WTA pertamanya?
Menembak nih kan kita nggak ngerti menembak ya Om Jupri ya.
Percaya kepada Save Our Soccer untuk mengungkap ini semua.
Apalagi kalau si Abo tau lah. Sorry.
Dan berasal dari pencipta kebohongan itu sendiri.
Nah, dan itu kita bisa lihat ternyata di kuartal 3.
Berkarena itu, saudara tentunya tidak bisa terlalu mengetahui apa keadaannya, situasi, kondisi dari teman saudara tersebut.
Kepolisian daerah Lampung membentuk tim Satgas Anti Bandit.
Inilah yang terus tergambar bila kita menginjakan kaki di pertapaan Santa Maria, Rawaseneng,
Atau cerita-cerita di balik sepatu itu.
Keamanan, kenyamanannya tidak dijaga.
Bidang gue kan memang di badminton kan.
Instagram account. Atau kalau bagi
Gigi ini berfungsi untuk memecah biji bijian atau buah.
Kemudian juga kami menyediakan kendaraan roda 2.
Ya, nilai kalori bukan acuan utama untuk menentukan makanan tergolong sehat atau tidak.
Kabupaten, provinsi dan RI itu ya warga NU.
Pak Prabowo, saya punya program internet gratis untuk sekolahan.
Tiongkok, India juga batu bara.
Tapi kan waktu Olimpiade Rio event terbesar.
Kita langsung saja undang kembali calon presiden untuk naik ke atas podium.
Kayak ya semua sama gitu.
Telur bebek berkualitas premium akan dihargai Rp2 sampai Rp2.500 per butir.
Jadi Coach Sintayong lebih leluasa memanggil pemain.
David Gooding dari Biro Meteorologi mengatakan cuaca terburuk di alam liar belum berakhir.
Rangkuman itu disusun oleh Hannah Kwon untuk SBS News.
Nah, menurut gue kan yang mahal konsep.
Sementara para ibu memasak hidangan yang sudah dikenal turun-temurun.
Sekarang pilihan ada di tangan Anda.
Bisa. Ya itu kan saya kemarin seminggu yang lalu lah saya coba pistol.
Tapi tahun 2010 sudah melonjak ke
Berarti sama istri langsung diboyong ya ke Bali ya?
Karena kalau kita bicaranya udah bukan lemak, kita perlu melihat keseimbangan kalori hariannya.
Jadi temboknya dari emas, bahkan jalannya pun dari emas.
Nah, ini harus banyak terus didorong memang.
Cek lagi di Palu, semuanya pada posisi menurun, hanya satu.
Pasti mereka memakai kartu kredit, tinggal gesek.
Nah, hotspot ini atau titik api ini sudah dipastikan terjadi kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kabupaten Oki.
Tempat menyelam di sini yang saya sudah coba mungkin 50 tempat menyelam di sini ya.
Nah, ini mungkin Mei ke depan.
Jadi langsung kita refreshing terus.
Yang tidak boleh dilupakan dalam berdiet adalah berolahraga.
Satgas Karhutla ini terdiri dari pasukan Manggala Agni, BPBD, Masyarakat Peduli Api, dan TNI Polri.
Baik, Pak Yusuf, jadi sejauh ini apa informasi penyebab yang didapatkan?
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.
Kita sedang susah, APBN kita jebol, minus, kita banyak hutang.
Sempat ngomong dia pengennya orang dari luar parpol.
Alasan kita menurut bukan karena kita mencoba untuk mendapatkan perhatian Tuhan.
Jadi ada unsur pentingnya, ada unsur urgensinya.
Terjadi perubahan mode autopilot.
Gerakan tari yang bisa disaksikan secara umum ini menjadi salah satu cara keraton untuk memperkenalkan budaya keraton pada masyarakat luas.
Kita boleh tahu nggak sih Pak sebenarnya mekanisme pengajuan pertandingan persahabatan di FIFA itu seperti apa?
Oke, bagaimana kemudian dengan RUU pengasuhan anak dalam keluarga yang berkonflik seperti ini?
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Namun konon, nasi uduk ini kerap dikunjungi pesohor dan pejabat teras.
Nah, ini kalau pakai grafik kurva normal, hal yang paling langka terjadi itu pada konten yang sangat bagus, apa konten yang sangat tidak bagus.
Nah, jadi dia sudah menghost cukup banyak.
Dan untuk menambah kehangatan di ruang dengar Anda, kami akan menghibur Anda satu persatu.
Dekriminalisasi merupakan salah satu rekomendasi dari penyelidikan royal.
Apa yang viral yang tadi disampaikan oleh Mas Ruby.
Letusan yang dijuluki dengan super eruption atau mega eruption ini.
Yakni uang receh pecahan Rp5.
Nah, kalau masalah bagaimana pertandingan ini.
Demikian menurut pengumuman yang dibuat oleh Regulator Energi Australia atau AER.
Kami ingatkan bagi calon presiden, pertanyaan harus sesuai dengan tema.
Ada beberapa hal yang dapat mempengaruhi pertumbuhan anak.
Latar belakang lulusan S2 dari Ibaraki University Jepang membuatnya sempat merasa gengsi untuk melanjutkan profesi petani.
Tapi yang pasti ya, kita akan mulai pembelian tiket ini tanggal 5 Juni khusus untuk BRI card holder.
Moore mengatakan rendahnya lowongan sewa di seluruh negara ini.
Di luar Jakarta, luar kota Jakarta.
Membacakan naskah proklamasi yang ditulis oleh Sutan Syahrir pada 15 Agustus 1900.
Tapi kalau batu yang kami pakai batu cadas.
Pengamat pendidikan dan dosen Universitas Multimedia Nusantara, Doni Kusuma mengatakan,
Sama sekali pasal pelarangan terhadap.
Pembicaraan antar pilot yang terjadi pada penerbangan ini.
Kerawanan menjadi bertahan di posisi merah lama.
Kicak dibuat dari bahan dasar berupa beras ketan, parutan kelapa, santan, gula merah, dan nangka.
Saya sepakat apa yang disampaikan Pak Andre tadi.
Jadi per hari ini sudah mungkin sekitar 27 hari ya.
Untuk itu kita sepakat mengkaji kembali kelayakan stadion.
Gitu aja terus orang orangnya kan.
Ini juga diawali dari kontraktor juga.
Jadi dari situ sih.
Tidak, Mas. Pikir saya, orang yang beli hari ini, bagaimana besok itu bisa kembali lagi ke sini. Nah.
Dan mereka bekerja lumayan sukses di Indonesia.
Karena kita berbicara tentang damai ya sekarang.
Dan material vulkaniknya menutup hampir di separuh wilayah bumi 74.000 tahun yang lalu.
Terkait hasil penyelidikan jatuhnya pesawat Sriwijaya Air di Kepulauan Seribu pada 2021 lalu.
Daripada begitu, jalan saja.
Karena kan di sini nggak ada restoran Indonesia ya, paling restoran Asia aja adanya.
Sehingga kenyamanan dan keamanan tidak tercipta secara utuh.
Penyebab kelumpuhan tidur ini disebabkan karena kurangnya kualitas tidur,
So I didn't have anything to do. So I just decided.
Karena kalau konsep direct debit itu dia menentukan tanggal.
keberadaan ular sempat dikawal di kawasan matraman pada selasa siang
Kemudian diusahakan secepat mungkin, sekitar 30 menit lah.
Karena PSBB akan diperpanjang lagi nih.
Syaratnya sama, yaitu telah wafat, sakit tanpa harapan sembuh, dan gangguan jiwa.
Ya TNI lah. Karena kan mereka sehari-hari emang latihan nembak kerjaannya kan. Ada latihannya, ya.
Silakan Pak Anies, waktu Anda 1 menit dimulai ketika berbicara.
Ditambah lagi kebiasaan buruk sehari-hari yang secara tak sadar masih sering dilakukan.
Jadi kita harus melihat secara proporsional.
Cuma kan karena memang saya udah fokus di basket.
Kita kedepankan adalah gaya hidup kita.
Karena kita bisa delivery langsung kepada teman-teman konsumen di rumahnya masing-masing.
Tapi hati-hati yang dimaksud di sini adalah bukan pelan-pelan.
H-3 itu susah nggak dapet. Ya udah kita ngalah aja buat mudik di awalnya gitu. Kalau harga tiket gimana nih? Apa lebih murah?
Kebetulan Lebaran kemarin, Idul Fitri kemarin.
Dan ya akhirnya kita dari situ mulai beradaptasi sih.
Untuk mengembalikan proses berpikir ini menjadi lurus kembali gitu.
Nantinya kemudian di Cisumdawu Utama.
Tadi ada anggarannya kan dinaikin terus setiap tahun.
Dan di sini mungkin BRIN juga harus diajak untuk mengembangkan ya dari segi research dan teknologinya untuk bagaimana kita inilah memproduksi bahan bakunya sini.
BNPB juga mengeluarkan peringatan dini potensi gelombang pasang.
Keduanya merupakan satwa khas Papua.
Tujuannya supaya kita paham alokasi untuk setiap pos pengeluaran.
Selain itu, naiknya harga BBM akan menyulut naiknya komoditas lain, tidak hanya bahan pangan.
Tapi ternyata nanti kita repot sendiri.
Wilayah kumuh tapi kemudian bisa aman.
Sebenarnya kan kita sudah melihat banyak perubahan positif juga gitu.
Di apa namanya, tabir surya atau sunscreen atau sunblock tadi.
Pemain-pemain Jepang ranking 17 levelnya dunia.
Kopi susu atau boba. Di situ bisa perlahan dulu nih dikurangi sugar levelnya.
Pak Rey, Anda melihat seberapa besar peluang koalisi Anies, koalisi Ganjar untuk menggulirkan hak angket di parlemen nanti?
Masih kecil, umur 2 bulan.
Saya bayangkan kalau seluruh puskesmas punya GeNose.
Di mana promotif, preventif, dan kuratif berjalan secara bersama-sama.
Oke, berarti masih menjadi tanda tanya besar gitu, masih menjadi misteri begitu ya. Ya.
Di sini mereka dirawat, diobati, dan juga disteril.
Harus fokus, emosinya harus stabil, jangan meletup-meletup karena dibawa nyawa penumpang.
Apakah worth it untuk misalnya ini nggak cuma di crowded ini ya.
Ya kalau boleh sombong di Indonesia yang kayak gitu gua. Iya.
Bahwa musuh Tuhan akan mengacaukan.
Tidak diwajibkan semenjak sekitar summer tahun lalu kalau nggak salah ya.
Jadi satu-satunya yang harus kita siapkan, ketekunan jiwa dan hati.
Misalnya kan ada Notalis Boy ini kan komika ya.
Terus gue kayak malu banget sih, kenapa sih gue nggak keren dikit, kenapa kena knalpot mobil balap gue kayak gitu.
Terasa manis dan sedikit masam serta bertekstur lunak dan agak berair.
Tidak sedikit pula kaum hawa yang ikut bergabung.
Ada satu trigger tuh zatnya itu akan mau meledak gitu kayak petasan.
Nawar 1 miliar, belum juga tak kasih.
Yang dapat dikonsumsi secara normal dalam sehari.
Konsumen diberikan pilihan itu ya. Ada gas.
Di seluruh negara ini, curah hujan tertinggi terjadi di Queensland, New South Wales, dan Victoria.
Katanya emang Bangka lagi bagus-bagusnya sekarang basketnya katanya.
Kalau kita melihat kan sekarang positioning Prabowo dan Gibran itu untuk anak.
Jutaan orang tuh kan sudah pindah gitu.
Ada satu wilayah memiliki aktivitas kegempaan cukup tinggi.
Adriana Mbelu Anajawa yang akrab disapa Rambu Ciko.
Mengapa? Ini saya kira pengaruh apa namanya sebabnya itu karena nuansa Islam yang dibawa.
JC itu tinggal maintenance-nya aja gitu.
Kita nggak dampak perang.
Menurut saya itu sangat menarik banget karena mereka belum bikin new high baru.
Udah no comment lah kalau itu lah, itu maksudnya.
Tidak hanya di Jawa, BNPB juga memasukkan sejumlah wilayah di Pulau Sumatera.
Dinikmati saat sahur, kuah rawon.
Di mana muncul gejala pembekuan darah yang akhirnya menimbulkan tadi sumbatan di kepala.
Karena antisipasi kita juga di gerbang tol Jatinangor.
Rasa dari kopi memang pahit, tapi jika diolah dengan tepat, keuntungan yang dihasilkan bisa berbuah manis.
Jadi kan pas itu, pas saya pensiun itu sering saya suka pulang pergi Salatiga Bangka.
permukaan atau lintasan yang Anda lalui dalam kondisi yang aman.
Lalu apakah memang begitu urgentnya sehingga pemerintah harus menggelontorkan bansos di saat ini, Mas?
Tapi alhamdulillah larasnya ini gerakannya halus.
SPKLU barangkali ada yang nanti mobil listrik.
Banyak pengalaman dalam tarian.
Itu sih, yang trauma itu paling lama saya bisa lupain itu trauma.
Santan, dan gula semua diberi daun pandan.
Aneka bumbu dapur. Dan seiring perkembangannya, cobek tanah liat juga menjadi.
Ya, kalau kita lihat di pasar keuangan tentunya salah satu hal yang saya percayai ini masih akan mempengaruhi secara signifikan adalah fundamental ya.
Yang menjadi lokasi uji coba implementasi penyebaran telur nyamuk ini.
Kalau baseball softball tuh yang jaga ada 9 orang, kalau slow pitch nih yang jaga ada 10.
Yang perlu diperhatikan adalah mengontrol jumlah kalori dan nutrisi makanan.
Khususnya yang tinggal atau melintas wilayah dekat sungai besar.
Pengen sih sebenarnya, cuman
Betul, Mbak. Proses pembuatan ini hampir sama dengan yang warna grey, tapi di pengeringan aja yang lebih lama, Mbak.
Pada saat debat itu berlangsung.
Selain dari itu, Anda juga harus menyiapkan biaya tambahan untuk pemasangan dinding roster.
Jadi ada beberapa faktor yang memang ini sebenarnya ini adalah ikan paling besar ya, tadi kan kita lihat sendiri.
Tapi kalau kita bicara TikTok juga ini kan satu fenomena yang juga ramai ya Mbak ya.
Jadi cepat, mudah. Jadi
Dan menahan si pelaku curanmor untuk kabur.
Satu orang satu ruangan, satu kamar.
Sanjeev membuka toko kelontong Nepal pada awal tahun ini dan mengatakan bahwa memiliki uang tunai adalah pilihan yang sangat penting bagi banyak pelanggannya.
Dan kita semangat semua.
Bensinnya turun, aturannya belum keluar.
Saya mengajak anak-anak seluruh sikap belajar dan mereka terbuka untuk belajar banyak hal. Bahkan sudah ada buku yang dapat dibaca anak-anak.
Kegiatannya macam-macam kita bikin dalam satu hari itu. Apa aja tuh?
Di mana? Yang mana? Telkom atau Unpad?
Jadi pas gue diajak ke Sentul, gue kayak pasrah tapi sok menolak gitu.
Suka Pak Manteb. Pak Manteb itu setiap gerakannya itu seperti hidup gitu.
Dibutuhkan biaya sebesar 4.000 sampai 5.000 riel Kamboja.
Sehingga dapat dinikmati semua kalangan.
Yang kampus nomor 1 di Indonesia itu Mas ya?
Dari siang kemarin.
Makan hari-hari pun saya yang berkuah.
Gue pernah kena betis gue kena knalpot motor waktu gue lagi di sirkuit.
Ini jenis layanannya tertentu.
Masih dalam pembahasan menyeluruh oleh pemerintah.
Kolaborasinya bukan dengan saya langsung ibaratnya.
Hanya mampu membayar 28% dari sewa yang tersedia.
Anak-anaknya, kepada keturunan.
Dari tiga orang yang tadi malam berdebat ini di panggung debat capres.
Pengen mie ayam, jadi ngidam mie ayam.
Dikonsumsi lagi sih buat oleh-oleh.
Selamat pagi, Freddy. Saat ini saya berada di stasiun Harjamukti dan memang hari ini tanggal 30 Agustus 2023 ini adalah 3 hari setelah LRT resmi beroperasi.
Setelah ada kayaknya saling berbalas nih.
Tetapi bentar aja cukup pegel ya.
Biasanya kalau bandeng Anda mengenal bandeng hasil tambak.
Jadi kita sama mitra di masyarakat, dengan pemerintah juga baik di pusat maupun di daerah.
Oleh karena itu, para peneliti berharap sampel dari pantai terbaru ini akhirnya dapat memberikan jawaban.
Untuk pemerintah lebih memperhatikan apa ya, masa apa ya, penghargaan lah.
Perawatan ini memakai sistem jarum halus untuk memasukkan serum khusus ke dalam lapisan kulit.
Jadi ketika main bareng dia tuh udah tahu harus gimana. Jadi akan jauh lebih mudah buat main sama.
Tapi itu menunjukkan kejujuran yang bisa kita pakai.
Tadi itu jawabannya Pak Lutan seperti tadi.
Banyak ya, tapi tak perlu terbang jauh ke sana untuk mencoba kuliner dari negara tersebut.
Beauveria, Metarhizium itu kita gunakan agen-agen hayati.
Dan terbukti apa bermasalah secara hukum semacam itu.
Kalau misalnya kata anak sekarang ongkir gitu.
Untuk tahapan-tahapan ini yang menjadi highlight mungkin ada beberapa.
Karena di daerah rawan gempa seperti Jawa Barat ini ya harus bangunan tahan gempa yang strukturnya kuat.
Paling jalan kaki aja lah, olahraga-olahraga ringan gitu setelah sholat subuh gitu kan.
Dan untuk menginstal magnetnya itu sendiri itu memang salah satu cara ya oleh pemerintah China itu untuk memang harus memonitoring, harus benar-benar satu persatu itu dimonitor.
Termination. Now, we really don't know. I guess I should say this off the bat.
Awalnya pada tahun 2016 lalu, setelah melahirkan rambutnya menjadi rontok.

Jangan hadap-hadapkan petani Indonesia secara langsung dengan petani-petani negara maju.
Kadang-kadang ada orang di daerah tetangga.
Memberangkatkan mahasiswa ke Jerman.
Nah, sekarang ini problemnya adalah wacana untuk menggulirkan hak angket bagi kami tidak ada masalah karena itu hak konstitusional, tetapi tidak ada urgensinya dan tidak penting gitu loh.
Dengan problemnya sendiri gitu tentang pernikahannya gitu.
Yang di dekat Jakarta Selatan.
Jadi kayak transisinya mungkin agak berbeda dari tahun lalu.
Kalau kayak gini nih udah nggak asing sih sebenarnya untuk masyarakat Indonesia.
Kedua belah pihak keluarga. Kalau diperhatikan, hantaran biasanya diberikan dalam jumlah ganjil, bisa 5, 7, atau 11. Gak cuma itu, konsep seserahan memiliki pemaknaan.
Di mana dikatakan nantinya Siskae dan juga Firly Virginia akan diperiksa sebagai saksi.
Rupiah per porsi. Tim Liputan CNN Indonesia.
Sendiri. Nah, untuk memperdalam lebih lanjut terkait dengan alasan ataupun keterangan yang diberikan oleh fraksi PDIP.
Tour aja keliling dunia gitu kan.
Jangan pernah merasa saudara tertutup pintu kelepasan.
Anda melihat ini hanya formalitas semata saja, seremonial, atau justru efektif untuk menekan kecurangan pemilu nanti maupun hoax, Pak Silih?
Dinyatakan dijual di dark web.
Dan ketimpangan dari supply dan juga demand terhadap ketersediaan pangan.
Kita harus memperbesar teman-teman, kelompok teman-teman kita.
Pertama, kami Asita Bali yang mempunyai anggota sebanyak 420 biro perjalanan wisata.
Bayangkan kalau misalnya sekarang ya, ada kena serangan jantung, misalnya di Maluku Utara, dia nggak punya cath lab.
Baik hukuman mati atau hukuman seumur hidup.
versi Setara Institute pada 2008.
Itu ada daun ubi sama apa lagi di dalam itu?
Pembakaran wajib dilakukan untuk melepaskan sifat sifat tanah liat yang bisa larut bila terkena air.
1984 ini berusaha membangun value chain atau mata rantai pertanian terintegrasi.
Ngomong Prabowo nih berarti Mas, tadi kan singgung juga Prabowo.
Jangan mudah percaya dengan hal-hal.
Contoh misalnya bentuknya apartemen atau rumah.
Cara memanggil dia itu ya pakai hak angket.
Khususnya di bidang perdagangan, investasi, infrastruktur, keuangan, pendanaan, serta maritim.
Melaksanakan ibadahnya saja harus ditingkatkan.
Lu tuh berarti pakainya.
Dan lindungi kepala dengan bantal.
Per paket sego tempong cobek jumbo Cak Uut.
Presiden Joko Widodo dan menteri-menteri yang tergabung dalam tim kampanye pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Kenapa nih? Kenapa nih? Asam lambung saya kumat, Mbak. Aduh, tadi stres sekarang kena lambungnya. Iya, kena. Udah makan belum, Raya? Udah, tadi udah. Oh, tapi karena stres ya. Aduh, sampai gemeter dia. Aduh. Ya Allah, padahal udah makan tapi stres ini. Aduh. Ya udah istirahat dulu, Raya. Aduh.
Dana tersebut hanya diberikan kepada target sasaran yang tepat.
Untuk isiannya, yang mayo itu rasanya memang agak tawar.
Tapi aku harus menjadi peace messenger.
Untuk tingkat Pemda, provinsi, dan tingkat nasional juga.
Akankah tetap menguntungkan gitu kan dengan situasi perang seperti tahun
Kedatangan Anies pun disambut Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Dari Cina udah ada yang masuk juga.
Lebih luas permukaannya, wadahnya. Saya mau campur dulu kornet ini dengan jagung rebus. Ini sudah direbus.
Dicabutnya laporan kasus kekerasan dalam rumah tangga yang dialami Lesti Kejora terhadap suaminya Rizky Billar.
Katanya resolusi-resolusi Dewan Keamanan PBB itu legally binding.
Bisa milih, tapi itu yang buat bingung kan.
Jadi tetap kita akan mendorong.
Jangan lupa bahwa kenaikan US dollar akan mendorong kenaikan harga barang impor.
Sempet sebelum kita chat personal di WhatsApp ya.
Lagi ini sama sekali nggak pro terhadap pekerja buruh dan lebih mementingkan kelompok-kelompok para pengusaha.
Nggak sampai yang di latihan di klub, diseriusin, ikut cup apa gitu. Berarti kok
World Population Prospect tahun 2022 menunjukkan angka harapan hidup manusia Indonesia berada di urutan 10 dari 11 negara ASEAN.
Kalau kita bisa produksi bahan baku, maka obat menjadi murah.
Selalu gunakan gigi rendah dan aktifkan sistem rem lainnya.
Kemarin kami sudah berkunjung juga dengan Direktur Utama PJT 2 bersama-sama ke Jatiluhur.
Nanti kita bakal bahasnya di akhir aja kali ya.
Dapat kejutan dari peringkat-peringkat.
Tetapi bingung akan tempat penitipannya jika bepergian.
Itu sih hal-hal ya cerita saja.
Oh, itu kalau dari SMP itu kenal basket berarti waktu itu gara gara lingkungan kah atau emang ada yang kenalin kok dulu?
Itu salah satu privilege seorang incumbent.
Tapi setelah kemarin dapet emas itu 2 emas.
Dulu saya nih, dulu saya pegang Persiraja.
Karena ini pakai angka-angka yang cukup detail kami hitung harus, karena biasanya kami ini suka ditanya.
Menggantikan peran seorang personal trainer di pusat kebugaran.
Dengan bahaya ini. Pertanda lampu perjalanan kereta serta suara.
Mulai dari gandum, yam atau sejenis ubi, pisang tanduk, hingga singkong.
Supaya kemudian apa yang disampaikan Pak Luhut ini menjadi guidance bagi pemerintahan baru untuk menghadirkan pemerintahan yang efektif ke depan.
Itu dia, harus ada yang pakai sampan keliling-keliling ya.
Ini memang jika biasanya kuah santan itu bercita rasa gurih, tapi untuk di kupat tahu Padalarang ini kuah santannya justru bercita rasa manis.
Terutama bagi para penyintas yang berada di Hatay dan sekitarnya.
Ya, awalnya tuh gara-gara
Serta berolahraga rutin untuk menjaga kualitas kesehatan yang lebih baik.
Off kamera. Jadi kan saya bisa jelalatan ya, tapi sambil dengerin gitu ya.
Pemenuhan standar label halal keterangan berbahasa Indonesia.
Paskah di Australia dianggap sebagai waktu untuk berkumpul bersama keluarga.
Karena tanpa Laut Hitam.
Ya, saat ini kita baru mengangkat dari satu wilayah, Pak.
Menjadi tahanan di rumah tahanan atau lembaga pemasyarakatan.
Nanti udangnya udah dikupas kan sekarang.
Sementara dari data konsultasi kejiwaan online Kajol,
Ini sudah masuk proses sidik.
Ku diubahnya dalam simfoni.
Dia kan lumayan juga tuh 20 tahun diperpanjang ini cukup lama gitu.
3 tahun udah mengerti semua.
Deo, pemuda 23 tahun asal Bogor ini merupakan salah satu yang ingin menjadi rahib atau biarawan.
Mina rela menempuh perjalanan lumayan jauh ke puskeswan ini karena mempertimbangkan biaya yang lebih murah.
JPU menolak seluruh dalil eksepsi dan menyatakan pemeriksaan terdakwa akan tetap dilanjutkan.
Dan ini juga bukan hanya satu-satunya upah.
Kemudian juga dari beberapa variable-variable penting ya Mbak.
Penemuan gitu ya, hiu paus yang terdampar itu mati karena banyak plastik di dalam tubuhnya.
Bicara juga dari sisi oke, situasinya tidak ideal, sulit, tetapi at least bantuan sudah mulai masuk.
Dan memang sepanjang ini 2 minggu ke depan hanya akan ada 22 perjalanan setiap harinya.
Nah, dari situ malah sebenarnya stres.
Karbohidratnya karena kita targetin adalah karbohidrat kompleks.
Pemilihan anggota DPR, DPRD itu adalah partai politik.
Jadi ini kita lakukan secara bersama.
Orang-orang bersenjata yang menyerang sekolah mereka.
Untuk utang bersejarah mereka itu.
Pendidikan, kurang mengedukasi masyarakat yang menonton. Saya kira akan banyak yang
Holidin menjadi pengrajin limbah ban sejak lulus SMP, mengikuti jejak orang tuanya.
Tugasnya bukan tugas hanya oleh Kementerian Kesehatan secara eksklusif.
Bagaimana, apakah ada obat-obat yang kita konsumsi yang dapat meningkatkan gula darah?
Terus setelah itu kuliahnya juga pariwisata, kerja juga keluar.
Ada paket dengan 9 menu sekaligus, mulai dari shabu-shabu, ayam marinasi, ikan dori, sosis,
Bicara seperti itu di DPR ataupun di kabinet dan sebagainya.
Tadi Mbak Desi bilang mereka juga bisa ketabrak kapal.
Memprediksi aktivitas Gunung Merapi ini gitu.
Di dalam ilmu politik ada istilah namanya.
Atau terapi murah yang nanti tentu diputuskan sejujurnya uji klinis.
Ya, ini bagi pemerintah ini sosialisasi.
Juga merasakan sejumlah pengaruh positif lainnya.
Bagi mereka yang tidak memiliki kuda secara pribadi.
Jadi saya juga sudah bertemu dengan Menteri Luar Negeri Iran dua kali.
Makanya orang-orang yang lanjut usia kita, orang lansia kita,
Goa ini menawarkan rute snorkeling menembus laut lepas.
Dan segera koordinasi dan cari solusi jika ada masalah.
Ya kenapa mesti harus Olimpik aja yang diusulin?
Baik, ini saya tadi tertarik kalau Mbak bilang beli kelapa muda gitu.
Probability-nya juga agak sedikit.
Tidak menjaga prokes gitu.
Ditemui di acara pembekalan calon pegawai BUMN, Rabu siang di Tenis Indoor Senayan, Erick Thohir mengatakan pemerintah masih memberikan subsidi untuk Pertalite.
Karena harus presisi dengan lubang kunci motor.
Dan kini kita akan saksikan bersama jalannya konferensi pers dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT.
Hari keempat mereka bisa tur di zona hijau, kemudian hari ketujuh mereka balik.
Kalau yang ini namanya lomi.
Jadi ketika Indonesia lawan Libya itu juga sama, yang dilakukan pelatih itu juga pertama mengukur level kebugaran pemain dari hasil latihan sebelumnya.
Kalau menggunakan jalan arteri atau jalan nasional itu bisa lebih lancar kalau dia berangkat tanggal.
Tapi prinsip pengembangan kompetensinya setuju, Pak.
Kembali lagi dalam Mimbar Suara Pengharapan.
Apa gue selalu berpikiran kayak gitu misalnya, iyalah gue masih overrated.
Lalu dia bergulung-gulung terus.
Soalnya kemarin sempet rame tuh di YouTube.
Ini sangat sangat menarik karena kalau kita mengingat kata hiu itu pasti yang great white.
Kamu bisa melatih dengan belajar menggambar jadi seorang perencana atau membakar imajinasi.
Semakin memperluas sasaran dan melindungi tentunya anak-anak yang sebagian besar kita ketahui bahwa.
Namun pertumbuhan tertinggi disumbang oleh transportasi dan pergudangan serta jasa lainnya.
Melalui handphone, kekasih mendiang Yosua Vera Simanjuntak yang berada di Kabupaten Merangin, Jambi juga mengucap syukur karena hakim telah memvonis hukuman mati Ferdy Sambo.
Agar yang penting kita bisa membawa nilai tambah.
Dan bumbunya sama-sama bumbu kacang sih.
Yang sudah dibakar terlebih dahulu selama 2 jam.
Kita memang harus mengakui keunggulan mereka juga.
Kami mohon untuk dibuka dan diperlihatkan kepada calon presiden dan ke kami, moderator.
Emang perjanjiannya semua bisa balik ke Setapak atau gimana?
Ya, sedikitnya takut, tapi kadang masih dilakuin.
Bikin kata-katanya sulit, ambil yang.
Tapi jangan lupa ya, karena ini nasi goreng ada minyaknya.
Jujur, saya ini atlet yang susah bangun pagi, jujur aja.
Dan kami juga istilahnya mungkin dari kami juga membangun Bumi Langit ini 80% idealisme, 20% mungkin komersial.
Even tadinya tuh, ah nanti kalau gue udah jadi pelatih.
Rob diperkirakan akan melanda Surabaya dari 25 Januari hingga 27 Januari 2022.
Kalau partai pemerintah kan tetap komitmen dengan pemerintahan yang sekarang.
Gue tipenya sih dalam bidang yang gue suka, gue nawarin di.
Bicara Save Our Soccer karena kita sebelumnya juga.
Memberikan kebaikan kembali kepada saudara.
Di mana kalau di Setra ini biasanya kalau umat Hindu meninggal di aben dan menjadi satu areal di tempat ini. Pagi, Pak.
Bisa berfoto sepuasnya di sini, termasuk di beberapa wahana lainnya.
Dan pada kasus-kasus KDRT ini ada sebuah siklus gitu yang kemudian membuat korban secara tidak sadar.
Itu otomatis membantu untuk ngedetoksnya lebih cepat juga.
Jadi saya kombinasikan bumbu ketumbar sama kopi.
Pesona kain tenun Sumba bahkan sudah terkenal hingga ke dunia internasional.
Atau jadi menterinya Pak Jokowi juga gitu kan. Jadi
Ke dosennya, "Pak, saya hari ini offline, hari ini online," tidak perlu.
Menurut data indeks kesulitan persewaan bulan Januari.
Diprediksi sebanyak 39,32 juta orang ini akan menggunakan kereta api menuju kampung halaman mereka.
Kampung Jetisharjo adalah satu dari 24 klaster.
Tapi baru 22,68 juta yang sudah landing di online shopping.
Kita bicara istilah baru.
Sebagai pelengkap, beri merica dan bawang goreng.
Ya, udah episode berapa, Bu? Sekarang, Bu? Gue udah lupa banget lagi 20 berapa?
Sebenarnya nggak terlalu ragu karena kemarin pas sudah dibersihkan.
Awalnya kota Salatiga aja nggak tahu di mana.
Hingga Jumat pagi, status Gunung Semeru masih berada di level 3 atau siaga.
Orang munggah haji sana, pergi haji, berapa itu?
Satu adalah mewaspadai penyebaran kasus di berbagai sentra.
Kita tidak masukkan di dalam listnya, namun kita informasikan bahwa produk tersebut tidak mengandung empat pelarut tersebut.
Sementara hasil pengamatan kami 2 tahun.
Jadi nelayan-nelayan ini juga punya alternatif livelihood selain perikanan.
Tim dengan ada kesukaan Abo kan. Oh iya.
Dan untuk mendapatkan hair serum yang tepat, Adinda yang tinggal di kawasan Antapani, Kota Bandung ini
Atau capital outflow, tapi magnitude-nya saya pikir tidak akan sebesar pada saat 2013.
Ini ada kesempatan untuk pelaku UMKM yang tadi saya sampaikan.
Siapa yang punya posisi yang sama seperti Indonesia?
Senior nggak nyampe, junior udah lewat ini mah.
Nah, terkait pisang itu kan memang dia mengandung triptofan dan kita tahu itu bahan dasar serotonin gitu.
Ini permainan yang sudah lawas.
Saya jadi penasaran nih untuk mencoba merasakan proses pembelajaran futuristik ini.
Minggu pagi, komunitas hidroponik menggelar kegiatan berbagi 1.000 sayur secara gratis.
Karena mereka mengikuti kalender yang berbeda.
Selebihnya tim sukses malah yang biasa nyari itu.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut soal isu dan informasi terbaru,
Ya ngeri tergantung orang lain juga sih kadang-kadang kan.
Kalau memang terbuka dan memang tujuannya jelas ya kan.
Dengan fasilitas ini, para calon penumpang pun bisa lebih bersantai tanpa harus kelelahan mengajak bermain anak-anak yang terserang rasa bosan hingga menangis.
Masing-masing pemudik akan diterapi selama minimal
Agak lumayan ya jalannya, 5 sampai 7 menitan.
KIB. Kim. Enggak, dulu kan KIB. Oh, iya.
Nah, kalau seperti itu masih cukup bijak dalam penggunaan paylater.
Di situs yang sama dengan Siapa Robot.
Terkait dengan tradisi Ramadan di Indonesia?
Bahaya sebuah gunung api tidak bisa dikurangi.
Daging dengan lebih banyak lemak ini dipanggang dengan tingkat kematangan yang medium.
Tapi di 2030 dengan kondisi yang terjadi sekarang.
Dan Ibu Natalia bahkan kala itu tidak mampu membendung air matanya.
Jadi itu tandingnya itu setiap weekend.
Memang kalau melihat pola trennya itu, ya itu memang kebetulan sedang serangkaian event.
Berikutnya, apakah Yesus menuruti 10 perintah Allah?
Jaraknya udah kayak sebentar banget.
Abah tidak mematok tarif untuk jasa sol sepatu.
Sejumlah alat canggih untuk deteksi depresi dan perawatan sudah disiapkan.
Juga aturan-aturan selama perjalanan, juga aturan selama di rest area. Mungkin itu dari kami, nanti bisa kita lanjutkan.
Pita ingin mengabdi di daerah kelahirannya.
Apa yang terjadi di Gaza membuat atau berpengaruh terhadap.
Punya cara yang dia tahu untuk mengatasi masalah adalah menggunakan kekerasan.
Pak Ganjar, ini pertanyaan saya terkait UKT yang mahal itu.
Mie sudah di dalam mangkok, sekarang masukkan telur setengah matang.
Kalau aturan permainan sendiri seperti apa, Mas?
Apakah ada kemungkinan untuk relaksasi ini dihentikan dan kembali dengan HET semula, Pak?
Oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Media sosial nih salah satu tadi mungkin secara eksternal bisa menjadi trigger seseorang menjadi sangat FOMO untuk mengikuti tren ya, Mbak, ya.
Jadi tentu dihargai apabila kita mengadakan pertemuan dan sebagainya.
Sementara itu, jaksa penuntut umum menolak seluruh dalil eksepsi terdakwa Putri Candrawati dan Ferdy Sambo.
Dan jemaahnya wajib menggunakan masker.
Debat calon wakil presiden yang berlangsung Jumat besok diharapkan tidak sekedar mengumbar gimmick.
Bersatu semuanya. Dan ini problem gitu.
Yang hanya bisa ditemukan di daerah Ampel, Surabaya.
Ya, kalau untuk aktivitas di bulan Ramadan sendiri yang pastinya yang paling sering buka bersama ya, Mbak.
Misalnya siang main, besoknya siang main lagi, istirahat cuma sehari, lusanya main lagi.
Wah, ini gue harus.
Gue udah hitungannya, aduh gak dapet nih kayaknya.
Yang prinsip adalah semakin kita mengurangi gerak bertemu dengan orang lain, itu lebih baik.
Di mana fokus pembiayaan yang akan paling besar?
Bukan hanya terjadi KDRT oleh rumah tangga.
Aturan ini kemudian diperjelas dalam Peraturan Pemerintah Nomor 55 Tahun 2022 tentang penyesuaian pengaturan di bidang PPh.
Julie Coyne, petugas pengiriman untuk Australia Post, mengatakan kebutuhan masyarakat berubah seiring dengan waktu.
Prabowo mengaku telah memerintahkan Universitas Pertahanan untuk membuat konsep permukiman murah.
Namun tahun ini agak minim sehingga terfokus yang menggunakan mudik itu menggunakan jalan raya, eh jalan tol maksudnya.
Anak kedua dan ketiga memeluk agama Islam.
Wilam Nasution, Kahvijati, Bandung, Jawa Barat.
Kalau naik nanti jangan blame kita loh.
Kalau potong pohon aja harus juga digantikan.
Jadi, hantaran itu sebenarnya tidak harus selalu mewah.
Ada chicken katsu, odeng, chicken teriyaki, ada pula beef teriyaki.
Belum sah nih kalau ke Taman Mini Indonesia Indah.
Gula memang dibutuhkan tubuh sebagai energi.
Dengarkan di Apple Podcast.
Iya ada tuh, gue inget cerita satu tuh yang anak aneh itu katanya, yang angkatannya Kak Riko sama Kak Gofar katanya anak aneh katanya, apa ya kemarin yang nontonnya?
Dan Pertamina dalam pengadaan LPG 3 kg untuk masyarakat.
Adalah semakin banyaknya muncul polarisasi.
Banyak yang relatif karena memang banyak dalam tanda kutip ya kekecewaan publik terhadap putusan.
Selepet Amin, Cak Imin yang ngejalanin gitu ya.
Jadi masalah etika terkait dengan konflik of interest.
Ah, aku mau dapat poin tapi aku maunya enak.
Dan saya rasa memang kesehatan memang harus masih menjadi fokus penting ya sampai dengan tahun depan selama pandeminya masih ada.
Jadi pada saat kita bicara mengenai masalah kemanusiaan.
Ini penting karena apa? Ini juga menjadi salah faktor kenapa trotoar belum banyak digunakan oleh masyarakat. Ya.
Nanti kalau ada sesuatu dikomplain tentunya akan merugikan kita.
Dengan konsep Pujasera, lokasi ini memiliki beragam tenan yang menawarkan aneka jenis hidangan untuk mengawali hari.
Atau statement-statement yang bisa kemudian jadi perbincangan gitu.
Jadi komunikasi saya termasuk dengan Menlu Mesir.
Untuk isiannya juga menggunakan tauge, potongan timun, serta seledri dan kerupuk mie. Campuran.
Tergantung berat dan kualitasnya ya Pak ya.
Mungkin kalau dalam 2 tahun terakhir ini.
Nah, terus Seto pergilah ke CEO saya, Nana.
Di Provinsi Nusa Tenggara Timur kami ada di angka ke
Menjalankan fungsi-fungsi pemerintahan sesuai dengan kehendak rakyat.
Untuk perusahaan-perusahaan yang GCG-nya bagus, net profit-nya juga cukup tinggi.
Easter and perhaps joining some traditions and cultures.
Di Indonesia, Kenchi sudah dikenal.
Para pendengar, senang bersama dengan Anda kembali.
Berhasil dibawa ke daratan oleh kapal penangkap ikan ini.
Hotel berbintang pun menyajikan menu Nusantara.
Selain beberapa bagian sandal, ini juga proses pembentukan atau penyempurnaan yang membutuhkan keahlian dan kreativitas.
Khasnya di sana pada saat Ramadan itu ada nggak sih, Mbak? Kalau di Indonesia kan udah pasti pasti takjilnya ada kolak dan lain sebagainya.
Nah, sedangkan kalau mengontrak rumah juga ada benefitnya secara finansial.
Sehingga saya melihat bahwa ini menunjukkan dia siap untuk bertempur dengan santai.
Yang damai tapi gersang itu awalnya dari situ.
Jadi ini sebagai usaha pencegahan Bapak ya.
Sehingga kawasan ini menjadi pintu masuk perdagangan antara bangsa yang ingin masuk ke Surabaya.
Nggak besar, mereka mungkin kesulitan untuk nyari pemain.
Mendengarkan stasiun yang belum dia kenal, yang disebut Adventist World Radio atau AWR, yaitu Radio Advent.
Karena sampai saat ini belum ada satupun partai politik yang secara resmi mengajukan hak angket.
Karena itulah agar kemudian sebutlah target bahwa para tersangka ini nantinya.
Konservatif sama Islam Nusantara misalnya.
Sehingga dia melakukan perencanaan, menyusun perencanaan mencari korban dan muncul tiba-tiba melihat korban.
Insiden terjatuh yang membuat Abah mengalami cedera tulang ekor 2020 silam kini terasa begitu nyeri.
Jaksa penuntut umum. Demikian yang mulia.
Bahwa ini memang udah disepakati DPR, oke gitu.
Walaupun kelihatan masih tegang.
Yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda.
Biasanya mereka bertahan sekitar 4 jam setelah tarawih untuk agar tidak kelewatan waktu sahur seperti itu.
Gringsing, kopi pecah, kangkung setingkes.
Sudah menetapkan kebijakan fleksibilitas harga pembelian.
Ali Budimansyah adalah the GOAT di Indonesia buat Riko?
Nah, misalnya nih untuk SPF 30.
Atau yang biasa dikenal dengan tomat mawar.
Prosesnya butuh waktu berapa lama, Bu, dari awal sampai akhir?
Itu berjalan. Apakah itu
Kalau sudah memilih aplikasi yang akan digunakan,
Jadi so.
Akhirnya yang komen ya apa yang terjadi di.
Baik di SPKLU rest area maupun di kantor PLN, pengisian daya kendaraan dilakukan dengan cara yang sama.
Inilah 10 perintah Tuhan.
Ya, kita harus tegak lurus sama konstitusi.
Banjir dan tanah longsor melanda hampir sebagian besar kota Semarang, Jawa Tengah sejak
Stem cellnya dia masih sekian juta sel.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Oh iya, Tapi ditahan dulu Prof. Dwi Andreas, kita akan ulas.
Sebagai terapi diperlukan latihan penciuman atau olfactory training.
Misal di tempat ibadah maksimal hanya 20% dari total okupasi yang diperbolehkan, dari total maksimal yang diperbolehkan.
Terkait dengan ketidakpastian global.
Seperti pesulap aja. Oke, jadi kurang lebih.
Di mana kebutuhan setiap bulannya.
Kalau yang kekinian kan, anak-anak kekinian kan makanannya tahu kan masnya ya.
Mungkin mabitnya hanya lewat saja.
Dan angkatlah mukamu, sebab penyelamatmu sudah dekat.
Ataupun tumpangan kendaraan, tumpangan rumah, atau apa saja.
Ketersediaan, kemampuan, kekosongan, dan tren harga.
Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia sebagai pemimpin konsorsium BUMN proyek ini.
Perdamaian dunia mungkin ya kalau kita udah cukup sukses.
Ataupun juga perbuatan perbuatan tidak menyenangkan yang dilakukan di ranah cybercrime.
Bahwa bertemunya faktor kebutuhan antara pedagang dan pembeli.
Hukuman maksimal untuk kasus penganiayaan berat terencana.
Dapatnya lebih banyak daripada yang
Ada juga tentang asuransi. Terus juga kita sempat ngebahas gimana sih nasib ekonomi Indonesia.
Selalu saja ada kejadian-kejadian yang dimungkinkan bagi.
Jika uang tunai sulit diakses atau digunakan.
Saat kimia sintetis mulai masuk, itu berawal dari pupuk-pupuk bersubsidi yang dianjurkan kepada petani kopi kami untuk menggunakan pupuk itu.
Si rookie apa sophomore kan tahun ini.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Omo Bello untuk SBS News.
Tapi ketika rakyat memilih, memilih siapa, memilih apa?
Saat menjabat sebagai CEO termuda di sebuah penerbit besar Indonesia.
Sehingga dua-duanya juga nanti akhirnya bisa berjalan dengan baik gitu.
Diving selanjutnya yang harus kita, dive spot selanjutnya yang harus kita kunjungi, dan ini tidak boleh dilewatkan juga.
Undang Cipta Kerja karena demonstrasi berlangsung terus.
Bahwa tidak ada proposal tunggal dapat mengatasi kekacauan ini dalam semalam.
Mengenai BBM, pihaknya sudah berkoordinasi dengan Pertamina.
Gisert ini apakah ada gisert-gisert yang sudah terjadi kebocoran.
Wajib melakukan verifikasi konten siaran ke KPI.
Dia kekurangan vitamin B12 waktu itu akhirnya.
Daun kucai adalah sayuran hijau yang masih masuk dalam golongan bawang.
Pemirsa, ramai Capres nomor urut 3 Ganjar Pranowo mengusulkan kepada partai pengusungnya dan partai pendukung Anies Cak Imin.
37 provinsi kita kasih PET scan.
Namun banyak pula yang memilih jalur tradisi dan spiritual.
Golongan yang dinilai sangat berbahaya dan tidak boleh digunakan dalam bahkan dalam dunia medis.
Sepintas bentuknya mirip pangsit, namun rasa dan isinya berbeda.
Jadi kita akan fokus di perlindungan kawasan dan juga perikanan berkelanjutan.
Di mana median pendapatan rumah tangga nasional meningkat sebesar 19% sejak tahun 2018.
Dan saat ini kan jangankan miliaran, kita pinjam uang 10 juta pun harus dengan jaminan. Baik.
Untuk memikul pembengkakan biaya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sehari-hari ia mangkal di Simpang Sungki mulai dari pukul 10 pagi hingga sore hari.
Itu yang disebut pelaksanaan reforma agraria.
Sehingga untuk suplai-suplai ini bisa lancar.

gw pikir indonesia orang orangnya baik baik makanannya enak
Kemarin ada beberapa tempat di atas 6.000 sudah harganya.
Menjadi bisnis yang masih menguntungkan nih nantinya?
Terutama cukonya juga enak sih.
Ini salah satu penggemar Jordan.
Tapi yang terpilih itu apakah cakap?
Karena dalam perdamaian itu kita belajar empati, berpikir kritis.
Dan dokter juga, jadi dua-duanya ini yang menangani yang sudah kena dan juga melihat apa yang terjadi ibaratnya.
Jadi kenapa harus menggunakan PCR kumur?
Jadi nilai faktor keberuntungan di surfing itu tetap tinggi.
Paling enggak seminggu sekali lah saya ke sini.
Dan ini Pak, apabila ini tidak cair di tahun 2024.
Atau penyeberangan antar pulau.
Apa udah Enggak pernah, Mas, aku nggak pernah di sini, nggak pernah juara loh. Tuh. Iya kan?
As part of a broader solution, I think it's a good move. I like the way that
Apakah Anda melihat ada sosok Pak Jokowi melihat perubahan kita rasakan ketika Prabowo mencalonkan jadi capres tahun ini dengan beberapa waktu lalu?
Dan masih banyak barang-barang lainnya yang bisa dilukis dan itu harganya sekisaran 25.000 sampai Rp50.000.
Jadi kan waktu itu kan emang posisinya emang agak susah.
Ini pertumbuhannya dari tahun 2013.
Lalu ada juga berbagai jenis pepes dan tumis sayur.
Tapi tidak datang lagi kembali ke sini gitu? Hanya.
Dan alhamdulillah sih dia dari umur berapa, 4 tahunan ya.
Apa yang sudah kita upayakan ini.
Dulu gue liat DBL kayak gila wah banget ya.
Dan itu juga menjadi pertanyaan dari orang orang awam.
Nah, dalam hal ini gitu, itu membantu saya.
Nah, ini dia KTP baru saya.
Ada flow muter meskipun dia itu crowd banget dan itu rapat banget.
Indra biasa membeli untuk diberikan kepada orang terkasih.
Maka memunculkan spekulasi lain bahwa ada upaya dari pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi untuk menyingkirkan pihak-pihak yang benar-benar melakukan tugasnya untuk pemberantasan korupsi.
Terpujilah nama Tuhan, Temukan Kita Setia dipersembahkan untuk Sister Beth di grup AWR Malay.
Karena jalur-jalur yang digunakan oleh hiu paus ini.
Mengatakan mereka akan mengalami.
Baik, terima kasih yang mulia Majelis Hakim.
Terima kasih sudah menyampaikan atensi kepada kami.
Dan kita butuh untuk sama-sama membangun ini.
Nah, kalau berbicara hari ini dapat apa, hari ini makan apa, kalau misalnya ada paslon menawarkan makan gratis, susu gratis, alhamdulillah Pak Anies sudah melakukan itu di DKI.
Cemilan, oh pakai buras kalau di sini.
Cek lapangan, oh benar, ya udah.
Jadi dia udah 10 tahun di situ.
Paling bagus untuk anak-anak.
Hal yang dia lawan di surga.
Denmark atau Indonesia ke rekan-rekan Denmark di sini.
Jadi coverage itu nggak mungkin lebih dari 100%.
Kombinasi, ada kebijakan moneter, fiskal, dan juga pengecekan di lapangan secara langsung.
Sementara debat ini semakin menguatkan gitu.
Kalau saya emang gak terlalu Gen Z ya. Semua tergencet.
Kalau saya sih cukup senang aja terjadi seperti ini.
Kemudian saat kita mengernyitkan dahi ataupun mengangkat alis.
Yang bisa diandalkan warga Sumba.
Wah, enak banget sih. Soalnya Abu Bakar juga kan.
Antara lain intensitas buang air kecil yang sering, cepat merasa lapar,
Namun kalau sampai kita harus menjual kembali,
Sama admin nih, adminnya nggak mau dibongkar profilnya.
Di bagian bawah, mana yang mudah sekali rusak.
Nah, kalau begitu kan soal orang melihatnya kan.
Apalagi ya buah-buahan lokal yang sering kita temui pada zaman dulu?
Untuk beberapa daerah di Indonesia, ada yang memberikan seserahan dalam bentuk kasur hingga lemari.
Tidak dijalankan dengan benar. Sehingga kemudian.
Ya udah akhirnya ikut menembak, tekuni lah akhirnya. Iya.
Dan relokasi jalur utilitas.
Seolah-olah ini adalah perkara perdata.
Layanan drive-thru ini akan berakhir pada 16 April 2022.
Disarankan juga melakukan olahraga rutin ya minimal 30 menit.
Lalu apakah telurnya sudah bisa dimakan?
Ayat 1 mengatakan bahwa amanah masyarakat harus selalu sehat lahir dan batin.
Seperti petani di desa Kembang Bilo ini.

Yang berbicara kepada SBS mengenai kesulitan yang dihadapinya.
Di sini memang untuk kantong parkir di Harjamukti ada 3 lokasi.
Jadi kan dia mukulnya agak kencengan dikit gitu loh.
Waktu dulu.
Di mana masyarakat ini bisa memelihara juga menangkarkan satwa liar.
Di kampung ini ada puluhan industri rumahan milik warga yang memproduksi aneka kerupuk.
Dia memiliki kemiripan morfologi.
Makin lama membesar, lalu gatal.
Dari 22 kabupaten dan kota, termasuk 4 kabupaten di Sumba sebagai indikasi geografis di Kementerian Hukum dan HAM.
Silakan Pak Ganjar, 1 menit dari Anda berbicara.
Tapi juga takut dengan ketinggian?
Taruh batunya, kita bakar sampai batunya merah.
Tapi pertama kali adalah soal gempa yang terjadi di Sumedang.
Yang satu lagi harga di tingkat produsen atau petani.
Kalau misalkan yang animasi itu.
Seperti dikutip laman cnnindonesia.com,
Mulai dari aksi pencopetan hingga penodongan senjata tajam.
Kue-kue yang apa dessert gitu, es krim.
Nah, dengan capaian pada kuartal ketiga yang 3,5%, saya rasa justru malah prediksi the whole year sepanjang tahun 2021 ini kami jadi lebih optimis lagi.
Cukup cari pelajaran musik, instrumen atau grup musik komunitas secara online.
Berada di Kecamatan Sawangan, Kota Depok.
Kecuali kalau ada orang yang bersedia menyewakan tanahnya.
Dan menurut saya penting untuk menggunakan bahasa ibu dari tempat itu juga gitu.
Untuk ketekunan Muhammad Turmudi, warga Desa Sambitan, Kecamatan Pakel, Kabupaten Tulungagung.
Sampai jumpa di Sport Corner berikutnya, Bungkus.
Koalisi Indonesia Maju gitu.
Yang kedua adalah pelaku UMKM-nya sendiri.
Ada madu hutan, madu dengan varian nektar, madu bipolen, dan masih banyak lagi.
Saudara Abu mau bantu-bantu kayaknya.
Di dalam ruang sidang tadi, saat ini saya sudah bersama dengan anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PDIP, Arteria Dahlan.
Kalau yang bisa lebih tinggi kenapa harus ngambil yang lebih dekat, lebih rendah gitu kan ya?
Beralih ke informasi lainnya, Bali menjadi tuan rumah World Water Forum atau WWF ke-10 dari tanggal 18 hingga 25 Mei 2020.
Dan ini selalu terulang.
Gimana? Murah nggak harganya, Pak?
yang meminta untuk menggunakan anggaran yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik
Pak Ganjar, apa kemudian yang bisa kita dapatkan ketika kemudian kita harus memacu diri agar nasib kami jauh lebih baik?
Jadi waktu kita menjual tiket, mungkin ada 2% apa nanti dijelaskan.
Sudah terus nanti langsung dites PCR atau antigen.
Sebanyak 23 juta mobil dan 17 juta sepeda motor akan digunakan untuk perjalanan mudik tahun ini.
Seorang akademisi mensosialisasikan program Fair and Job.
Untuk handlingnya kalau kita aero ya, aerodinamik ya.
Oh, di situ Sultan kayak apinya nyala lagi gitu.
Ya, untuk buka puasa bersama, juga kajian itu biasanya diadakan.
Menjadi memilih paslon tertentu.
Dok, tapi sebenarnya waktu yang efektif untuk olahraga pada saat berpuasa itu kapan sih?
Masih ada waktunya? Masih ada waktu?
Darmawati dan suaminya beragama Konghucu.
Bagaimanapun karena ini langkah politik ya mungkin selalu ada nuansa itu gitu.
Lebih dari 20 aneka jenis bakso ditawarkan di sini.
Dan yang rasanya benar rasa Afrika.
Jadi, gunakan foto terbaik ya, namun jauh dari predikat seksi.
Tapi emang basicnya suka basket atau emang suka olahraganya aja atau gimana kok?
Karena mengalami ketidakberdayaan terhadap hal-hal yang nyata.
Nah, problemnya bisa jadi di kita juga seperti.
Mari kita sambut rajanya streetball.
Mungkin mau ditambahkan Pak Subakti karena tadi.
Kombo protein hewani dari daging sapi.
Namun mungkin terdapat kendala dalam mencapai angka ini.
Jadi kita harus cari memang support yang lebih banyak dan kita harapin sih di kemudian hari di ke depannya ini lebih banyak support dari Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Sama, Mbak. Sama tetap pada keduanya.
Orang Sumba juga menenun bukan pekerjaan utama.
Memang mengalami kenaikan harga.
Konsumsi penganan sehat, istirahat yang cukup, gaya hidup yang baik agar asam lambung tidak kembali.
Ya, memang proses ya, tapi kalau misalnya kayak polisi kan ada topinya gitu ya.
Harganya berapa, nanti seperti apa penggunanya, dan lain-lain.
Pemandangan mobil-mobil penumpang yang meletakkan barang di atap kendaraan.
Ada yang tertarik menjadi produsen cobek seperti saya?
Sehingga jika ada sesuatu yang tidak sesuai dengan kesepakatan.
Selain memiliki keunikan arsitektur, lokasi kedua masjid
Sebagai orang Kristen di Perjanjian Baru.
Bukit Kars seluas 5 hektar ini adalah
Selanjutnya bumbu cabai dan bawang dipotong-potong.
Ada kondisi yang seperti itu di Bau-Bau.
Biasanya suku yang dikenali itu kalau nggak suku Jawa, suku Sunda. Padahal ada juga nih suku Osing namanya. Dari
Ya, siap dengan pembekalan air.
Isu keamanan dengan Palestina tentu adalah isu yang terus-menerus dikobarkan.
Dan merugikan iklim investasi di Indonesia.
Sehingga pemilik pabrik membangun masjid untuk para pekerjanya.
Dan memperoleh apa saja yang mereka dapat.
Jawaban dari Pak Prabowo, waktunya 1 menit.
sama si Ius dan kawan-kawan.
Disebutnya digaji tiap bulan kayak gitu.
Syekh, mungkin sudah banyak sekali yang bertanya kepada Syekh terkait dengan polemik yang terjadi.
Bagaimana mencari makan untuk makanan, dan bagaimana menjadi penembak jitu.
Seorang ibu ikan pemimpin di populasi ini jatuh sakit dan mereka mengikutinya ke perairan dangkal.
Nah, kalau UVB itu kena sunburn.
Atau kabinet ahli, bukan toxic kabinet atau kabinet yang justru di dalamnya terlihat dari luar tampak kokoh.
Kalau tikusnya itu cenderung nggak mau makan atau diem.
Secara di atas kertas memang.
Kita punya parkiran sepeda yang baik, kita punya fasilitas pendukung, transportasi LRT, MRT, KRL, busway sudah welcome lah dengan orang-orang yang membawa sepeda.
Argo Pantai 1,5 tahun, aku pindah ke Gresik.
Anda gimana sih? Anda tidak menghitung ya. Lupa gue.
Namun dalam Undang-Undang Harmonisasi Perpajakan Lapisan Tarif Penghasilan.
Jadi kita menggabungkan dua kebudayaan ini untuk menciptakan satu budaya khas lah ya untuk Muara Enim.
Bagi manusia seperti kita semua ini.
Serta pastikan selalu berkonsentrasi saat berkendara.
Apabila walaupun ada pembatasan kendaraan berat, tapi kan masih ada kendaraan logistik.
Ini dari pengalaman pribadi teman-teman gitu.
Orang pada berlarian, jadi crowd crush.
Sebagai pemilik generasi kedua, mempertahankan kuliner legendaris yang berdiri sejak 1978 itu tentu tak mudah.
Nah, kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Pak Hilman, yang cukup menarik adalah tadi ada katakan bahwa ada screening lainnya.
Tahun ini salah satu inovasi dari
Kan, tapi lu gak ada kepikiran kan kalau misalnya Telkom basket di Bandung kan udah oke lah sebenarnya gitu ya. Lima besar lah kalau di Bandung lah si Telkom ya.
Berlokasi di Ganjuran Bantul, Yogyakarta,
Sehat selalu. Nanti kita ada merchandise.
Kayak menurut gue tuh lu udah harus ngerem gitu.
Atau memang tinggal memang sudah memang cukup lama di sana?
Nah ini nanti di kacang hijau dikasih daun pandan.
Mulai dari masjid hingga destinasi wisata kuliner.
Ya, untuk sementara sih sesuai kontrak dulu Vincent ya.
Juga ada waktu itu? Sesi psikolog ada dari situ ya. Psikolog kan ya kita ngasih tahu relaksasinya.
Kalau yang di jalan raya itu biasanya yang 15 harganya 45.
Benar-benar ini harus dilihat dari kepentingan masyarakat banyak.
Jadi ketika lahir jarinya sindaktili.
Bisa keluar anak tinggi gitu ya, kadang tinggi mah.
Dan mengambil sebuah motor metik milik penghuninya.
Kemudian juga merespon apa yang terjadi saat ini.
Eh, kita masuk di urutan terakhir kedua.
Ada sebagian wacana dari masyarakat karena ada potensi kalah terus masuk ke jalur politik melalui hak angket gitu.
Yang masih bertahan dan beroperasi di kota besar.
Dan mungkin orang-orang di luar sana terkait dengan kejadian yang tentunya tidak kita inginkan, hubungan yang toksik.
Karena koridor yang aman tidak tercipta.
IBL draft di season selanjutnya. Setuju apa nggak?
Setelah menaiki sekitar 28 anak tangga,
Sementara ruas jalan yang memiliki teknologi yang mumpuni masih terbatas jumlahnya.
Tanggal tadi udah disebutkan oleh Pak Cucu jam-jam dan tanggalnya, memang itu hasil diskusi ya Pak Cucu ya.
Apalagi di Olimpiade kita sudah gagal.
Kemudian keluarlah yang namanya Football Spectator X.
Itu ada het snoephuis atau disebutnya sekarang bahasa Indonesia sumber hidangan.
Karena ya itulah mungkin masih tertinggal.
Kalau kita lihat dengan undang-undang tadi yang telah mengatur untuk pelanggaran.
Nanti pergi ke laboratorium juga begitu.
Masjid yang mempunyai kapasitas 500 orang ini juga menjadi tempat wisata religi bagi wisatawan yang berkunjung ke Palembang.
Di antara 7 provinsi di mana ini?
Segitu canggihnya teknologi, segitu besarnya wilayah dari Al Zaytun.
Makanya saya sebagai ketua komunitas podcaster, youtuber, dan konten kreator.
Ini contohnya apa apa saja? Kita bicara yang basic-basic atau yang misalnya ya tadi PET scan itu kita sudah bisa produksi sendiri.
Dengan berbagai dalam tanda petik serangan yang ditujukan kepada Prabowo.
Nah, apakah pengusaha juga melihat dari sisi ini?
Kopi tiam, tiamnya itu toko.
Karena fungsi beton adalah menahan gaya tekan, Pak. Gaya tekannya. Setelah.
Bebas memilih pekerjaan atau rekan kerja, bebas menentukan harga.
Sehingga ini menjadi tanda tanya besar yang kita harus ungkap.
Data ini sesungguhnya bisa dikerjakan bersama-sama.
Tapi ketika dikelola oleh TPN yang kita lihat memang orang-orang hebat, justru kemudian turun.
COVID juga merupakan tajuk berita utama terus-menerus.
Pesawat amfibi buatan Amerika ini merupakan salah satu jejak peninggalan Perang Dunia Kedua yang ada di Kabupaten Biak.
Dengan dalam bentuk Yahudi.
Ada di peringkat 45 dan.
Mungkin cuman daerah-daerah Jakarta aja, mungkin daerah.
Nah ini, jadi di situ saya nanti prakteknya juga gini.
Sehingga kalau itu terjadi maka petani-petani kita mulai perlahan-lahan bergairah tanam kedelai.
Demikian auto throttle-nya masih tetap aktif.
Kalau misalnya mereka harus turnamen ke luar negeri. Ya.
Dengan semua kekuatan semesta.
Satu kaleng 500 butir itu 150.000.
Artinya memang antara pemasukan dan pengeluaran itu tidak match gitu, tidak sama.
Kadang-kadang kesempatannya itu yang suka berbeda gitu kan.
Setelah pentasan ya mungkin kayak
Mereka tidak berlaku jujur terhadap Allah.
Kita seleksi, ya, rekrutmen, kemudian pendidikan politik.
Saya pro perdamaian dunia.
Ini gamesnya kalau misalkan lu pernah nonton Tonight Show deh, itu kayak setuju.
Didirikan batu ini atau tugu ini yang dituliskan.
Emang aku ditawarin waktu kelas 3 smp.
Udah memasuki tahun kelima nih berarti kalau ya di SM ya.
Kelebihannya adalah bahwa ketika Islam itu masuk,
Sehingga kita harapkan daging kerbau ini bisa mengimbangi.
Yang paling sulit justru menangani kondisi psikis.
Kayaknya itu buat dia yang tadi lu bilang gitu, frustasi gitu.
Ya alhamdulillah gue udah masuk TVC, gue udah pernah ada di billboard di Sudirman.
Karena ya eskalasi konfliknya akan kelihatan di sana gitu.
Yang akan bekerja mengamankan seluruh jalur.
Yang mengasah keahlian warga Doli.
Sehingga bisa menjadi daya tarik.
Juga membantu menyiapkan kue Lebaran atau makanan lain.
Tapi kalau dulu kan nyebutnya posting anytime gitu ya di Path.
Kebun tebu baik milik perusahaan maupun perorangan terdapat hampir di setiap kabupaten dan kota di Jawa Timur.
Rempah-rempah di bebek peking ini benar-benar kerasa.
Yang makan di sini pun biasanya pelanggan.
Jadi kita mau melihat sebenarnya siapa sih yang paling baper dalam putusan MK ini.
Nah, sekarang saya mau makan pesanan saya tadi. Ada ayam bakar, ada daun singkong, telur gulai.
Dia lagi buka kedai kopi gitu lah segala macam.
Tapi kita, saya terutama diminta oleh Pak Presiden menjaga ketersediaan.
Nah, maka solusinya yang salah satu.
Sebagai strategi untuk menarik penumpang.
Katanya yang banyak Ya sebenarnya kan tinggal.
Dari Kiai Haji Abdurrahman ini berada satu areal dengan kuburan ataupun setra umat Hindu.
Dalam pertemuan tersebut, ia juga menjelaskan penyebab kenaikan harga telur ayam yang menyentuh Rp31.000 per kilogram.
Lantas benarkah unsur dugaan kelalaian dalam penggunaan senjata api menjadi penyebab atau ada penyebab lainnya?
Adonan daging tepek lalu dicetak ke dalam loyang.
Saat menginap di hotel, Anda bisa menghemat energi.
Ini kali ya, buat informasi buat teman-teman.
Rafael disebut melakukan pencucian.
Rasanya kalau pagi-pagi sarapan ini.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Kain tenun ikat Sumba menjadi warisan sang leluhur.
November itu saya harus nikah sama istri.
Sudah saatnya ada substitusi produk impor.
Kunci T menjadi alat sakti dalam melancarkan aksinya.
Untuk dapat menimbun kekayaan.
Seluruhnya ditolak oleh majelis hakim. Iya.
Ini bagi beberapa orang yang mungkin kesulitan mencari tempat makan ya.
Kemampuan kalau Owing lihat kayak Rinov Pitha atau Rehan Lisa dibandingkan sama yang lagi menguasai di atas ya kayak.
Ekosistem kedua, mereka yang menguasai sepak bola.
Kalau kali ini apa namanya, bagaimana caranya agar meminimalisir itu, Pak Kris? Ya.
Bahwa ini akan menimbulkan sebuah gangguan.
Atau dikenal sebagai bagian dari Ring of Fire.
Salah satu filosofi yang saya tahu pada zaman dahulu itu.
Sus tuh kayak semacam kue gitu ya. Nggak tahu sih bedanya, yang penting sus tuh kayak kue tapi kecil, kayak bentuknya apa.
Itu dimakan kayaknya bisa menambah ini, terus juga toge menambah banyak kualitas sperma jadi lebih banyak, lebih bagus, terus pisang.
Vaksinasi dan kesiapan sekolah itu di DKI relatif terpenuhi.
Kemudian yang kedua, seperti disampaikan tadi oleh Bapak Presiden, Pasar Induk Beras Cipinang.
Bagai hujan yang jatuh.
Jadi ada massa yang besar tetapi di satu tempat yang sangat kecil sekali.
Jadi kalau kita mau jadi entrepreneur kan ada investor.
Jadi kita tahu berapa ada individu di daerah sini.
Tipe-tipe gitu dan punya size juga gitu.
Space to make sure that this cost.
Pedurungan. Serta ada sedikit di Kecamatan Semarang Barat, Mbak. Oke, Mbak Ita, ada berapa
Daging domba yang digunakan berpadu dengan saus pedas ala Turki yang langsung lumer di lidah.
Yang berikut juga adalah pada saat mereka transisi sambil menunggu rumah, namanya ada uang tunggu.
Atau healing ya seperti itu. Nah.
Serta memiliki cita rasa gurih dan manis.
Ya, Anda harus belajar untuk bisa merelasikan.
Konteks tudingan ini adalah elemen elemen kekuatan politik yang berpotensi tidak produktif.
Tentu saja tetap menghargai habitat aslinya.
Piece. Oh, gila. Itu event Jakcloth kan kalau bisa sebulan ya kak ya?
Di sisi lain ada peluang petani kan gitu.
Ya nggak lama sih ya.
Belum, masih banyak room to grow lah gitu loh.
Jadi kayak dengan buka bersama ini sangat-sangat mengobati rasa kangen apa dengan takjil-takjil atau makanan-makanan khas yang ada di Indonesia gitu.
Tapi kami optimis jamaah yang berangkat bisa melakukan proses ibadah haji dengan baik di tahun.
Itu maksimal hanya 50 kilo, Mbak.
Temen kalau yang dibuat manual, mau dibentuk ukuran berapa, mau yang jumbo, mau yang kecil bisa.
Dan Top 6 Asian Social Impact Award di tahun 2017.
Kekejaman para penjajah di masa lalu masih meninggalkan luka mendalam yang bisa dirasakan hingga saat ini.
Dia adalah suatu anyaman serabut-serabut ligamen yang kecil-kecil, halus-halus.
Ketua umum ambil ini ya, maksudnya take action untuk.
Untuk komunikasi, interaksi kami ya sangat baik.
Meracik resep yang lestari hingga kini.
Sedangkan puncak arus balik diprediksi jatuh pada 14 April dengan 39.767 penumpang.
Dengan edukasi, program promosi yang lebih banyak.
Walaupun dengan ada beberapa keterbatasan.
Ya, menurut saya Bilal, meskipun memang 100% kenaikannya itu menurut supporter.
FIBA juga nggak masuk sebenarnya dalam mimpi gue.
10,7 juta orang.
Iya, kalau 15-an orang itu ya satu perusahaan kan ada karyawan yang 10, ada 15, ada sampai yang 25.
Nah, kalau di Indonesia karena tesnya kurang, saya nggak yakin itu bisa dilakukan.
Ini yang menarik sebenarnya juga ada kaitan sama sentimen tadi ya.
Dan juga komen di YouTube channel CNN Indonesia.
Ucapan terkait dengan hal-hal tertentu yang diucapkan oleh pelaku.
Ya kan, mana tahu betul-betul ada sesuatu yang diharapkan.
Di sidang awal Agustus, Mario dengan santai mengatakan akan menembak David. Kesaksian ini terlontar ketika
Harga itu, lalu tanpa mengadakan.
Kan selama ini yang diperjuangkan.
Kalau emang mau dikasih gak minta gitu kan.
Sembari menunggu bumbu mangut beong masak, saya menyiapkan ikan beongnya dengan cara digoreng seperti ini.
Ada 9 asisten wasit.
Dengan kualitas yang semakin baik, harapannya sepatu-sepatu olahraga merek lokal ini dapat menjadi alternatif pilihan.
Agar tidak mengurangi belanja anggaran kementerian dan lembaga lainnya yang juga harus diprioritaskan seperti pendidikan dan kesehatan.
Untuk membangun pemilu yang luber, jurdil, bermartabat, dan berintegritas.
Lalu kita jemur di panas matahari sampai layu.
Ini ke sekolah Pelita Harapan Lippo.
Pingin sih, ini juga lagi rencana.
Karena kan kalau kita lihat yang menjadi titik prioritas jalan-jalan protokol.
Seperti Pantai Pasir Pendek, Tanjung Bajau, dan Pantai Pasir Panjang.
Kalau hijau, ya dia boleh keluar, boleh jalan, boleh ke mal.
Apa infrastruktur yang dimiliki oleh KPI?
Lazimnya, asinan Bogor terdiri dari sayur mayur dan buah.
Kalau wakil rakyat kita di parlemen tidak sensitif terhadap perlindungan anak, perlindungan perempuan, ya masih panjang lagi jalan yang akan kita tempuh seperti itu.
Begitu ya, belum sampai sepenuhnya memahami itu.
Setelah panen dijual koperasi, uang dikembalikan.
Dan ini kalau di air durinya lebih lentur, Pak. Coba pegang, Pak.
Nah, oleh sebab itu mesti ada orang itu mesti lelah.
Sehingga kami siapkan dapur umum.
Tidak hanya sekedar roda perekonomian kota, di pasar ini sekaligus menjadi bukti keragaman etnis yang masih lestari hingga saat ini.
Dua hal tersebut yang juga dirasakan Zianet.
Di Undang Undang Dasar 45 pasal 20A ayat 2 ada fungsi-fungsi DPR yang memiliki hak, salah satunya adalah hak interpelasi, angket, dan menyatakan pendapat.
Mau investasi untuk beberapa tahun ke depan gitu.
Jadi dibilang sisa tahun 2020 ini gue mau targetin apa juga nggak.
Pertandingan Timnas Indonesia melawan Uzbekistan dalam laga semifinal Piala AFC U23 disambut antusias masyarakat.
Rompi kuning. Nah, ini problem yang kita hadapi.
Secara optimis akan bisa tercapai begitu ya Bu Nadia?
Gas 3 kilo, kemudian harganya juga meningkat gitu ya.
Semakin dimatangkan oleh pemerintah.
Lebih kayak apa ya? Kalau main di mobile itu apa ya, grafik dan.
Perjalanan mudik atau perjalanan kembali.
Kita lebih ke nuansa lihat dari negara Jepang ya.
Sementara bagi orang-orang yang sudah sering dan terbiasa berlatih OCR, selain untuk menjaga kebugaran dan kekuatan tubuh, olahraga ini ternyata juga memiliki pengaruh positif lain.
Nah, kemudian rumus untuk mencari perhatian itu adalah sesuatu yang orang akan penasaran.
Salah satu program Peace Generation yang rutin digelar di bulan Ramadan sejak tahun 2010.
Untuk melihat seberapa luas dampak di area, biasanya kita melihat yang pertama adalah magnitudo dari gempanya.
Iya, memahaminya memang ada komitmen yang berbeda-beda ya.
Kan kalau tetangga apartemen saya itu ada yang kontak langsung dengan pas.
Menjadi pilihan utama untuk menu berbuka puasa.
Menunya mulai dari cakwe udang,
Kita melihatnya dari angka pendaftar ya.
Cukup berbahaya, namun harus tetap dilakukan.
Terus followersnya juga pasti kan masih dikit kan segala macam.
kemudian tiba tiba setelah kasus ini mencuat dpr seolah membuka peluang mengkaji legalisasi ganja
Berakhirnya penggantian kerugian pajak.
Tapi ini langkah yang sangat brutal menurut saya.
Tentang hidup sih, bukan di basket aja.
Menu bubur ayam komplit dijual seharga Rp24.000.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya tentang iklim di Australia.
Itu ada bisa ada dua atau tiga jenis.
Menurutnya, cara ini efektif menarik pelanggan. Kita kalau weekend.
Dulu kita pun kalah, kita apa namanya akhirnya kan mau bergabung dengan Pak Jokowi yang menang, gitu kan. Sekarang kita yang menang.
Dari narasi keberlanjutan belakangan ikut mengeluarkan kritik yang tajam.
Jadi kata kuncinya itu bisa mempengaruhi.
Biar tidak ada rasa tanahnya tersebut.
Oh, Jakarta Barat. Oh iya, ini kalau orang Jakarta Barat biasanya sekolahnya kayak gitu-gitu, Cen.
Yang kira-kira berefek besar di basket Indonesia.
Bukan hanya menjawab sekedar ini kan akhir tahun biasa gitu ya.
Dari Tera sendiri apa yang berbeda dibandingkan Tera yang sebelum dapat Asian Games?
Yang jualan sejak tahun 98, jadi saya kecil.
Bila jumlah kasus positif COVID-19 berkisar 20 hingga 50 kasus per 100 ribu penduduk.
Sih, misalnya kayak beli ikan lele gitu sekarang di sini kayak di aplikasinya ditulis maksimal beli dua. Jadi benar-benar.
Terus juga Cokorda nanya gimana enaknya segala macam.
Saya Diego dari CNN Indonesia TV.
Jika jumlah rambut rontok perharinya antara 50 hingga 100 helai, tandanya harus waspada.
Kalau menembak ya ketika kita latihan bareng.
Masjid ini dibangun selama 3 tahun oleh para sesepuh dan pengurus Persatuan Islam Tionghoa Indonesia PT Sumsel dan diresmikan pada tahun 2006.
Gimana gimana kalau lu berdua nih?
Bagi penyelenggaraan seleksi dan rekrutmen.
Gila, nontonnya aja harus masuk hutan gitu kan.
Dan peralatan elektronik serta kebutuhan penerangan.
185. Oh, nggak jauh sama lu ya, Chen?
Salah satu kecelakaan akibat minuman keras pernah menimpa selebgram Laura Anna pada tahun 2019 yang lalu.
Dan kini saatnya saya terbang dari atas ketinggian 210 meter di atas permukaan laut di Bukit Kampung Toga Sumedang.
Di Petani Muda Keren, para petani didorong untuk menerapkan laku pertanian organik.
Biasanya mereka akan post di story mereka kan.
Hal itu telah menimbulkan pertanyaan apakah Australia sedang menuju masa depan tanpa uang tunai.
Dan itu tidak harus Tuhan dari agama lain.
Saya akan masuk ke isu yang lebih dalam ya, soal ekonomi.
Kemudian hasilnya akan muncul di panel di tengah ini.
Itu edukasi tentang damai.
Tapi kekuatan Allah yang bekerja sama dengan kekuatan manusia.
Berarti cuma jatah libur seminggu berarti ya Ko ya?
Pak Aji, bacaan peluang Indonesia melangkah ke babak ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026 seperti apa, Pak Aji?
Foto dan video banjir di Kalimantan masih ramai di lini masa. Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung lewat Zoom dengan juru kampanye hutan Greenpeace Ari Rompas.
Kucingnya pun rutin dibawa ke salon khusus kucing untuk dimandikan, dipotong kuku, dan dibersihkan.
Entah itu liburan atau pulang kampung sehingga itu menjadi waktu yang paling padat dan juga paling sibuk.
Terus ya sesama atlet ngerti lah kita harusnya kalau menurut pendapat saya mereka harus boleh main.
Untuk satu dandang, baik kacang hijau, ketan,
Allah Bapa kita kan jemput engkau.
Saya kira kebutuhannya adalah kebutuhan untuk bersama.
Salah satunya Konco Kenchi Tamani.
Apakah kemudian masih memungkinkan ya model-model lain di mana misalnya ada strategic investor misalnya diundang ya?
Cuman ternyata kan mereka nggak ikut lagi tuh.
Belum ya. Jadi untuk teman-teman yang di Pontianak.
Pasti suasananya berbeda, tapi perbedaannya signifikan nggak, Pak?
Jadi jangan pelit ramuannya supaya rasanya merata ke semuanya. Iya, betul. Iya, tuh.
Salah satunya soto Padang yang berlokasi di Jalan Pintu Air Raya.
Menggambarkan masalah ini sebagai kerugian yang ditimbulkan sendiri oleh perusahaan.
Jadi bebeknya itu nggak kena api langsung.
Berdasarkan Pusat Data Informasi Kementerian Kesehatan 2020, di Indonesia.
Tenaga mesin kembali bergerak ke belakang.
Oke, untuk warga yang rumahnya terdampak berat begitu, apakah sudah ada kejelasan soal relokasi dan penggantian?
Silakan Bapak Ganjar Pranowo menanggapi jawaban tadi.
Orang tua kadang cukup untuk melakukan observasi dan pengamatan aja terhadap keseharian anak.

Pengukusan pertama bertujuan mempermudah.
SPK di Polres Jakarta Timur misalnya seperti itu.
Nah, setelah itu sudah deh langsung Anda bisa menyaksikan tayangan TV digital dengan lebih jernih.
Manawutana merupakan salah satu cara sembahyang warga Sumba untuk meminta petunjuk kepada Sang Pencipta melalui arwah nenek moyang.
Diperluas lagi tentunya ada mereka yang pihak yang menerima.
Nah, terus waktu pertama, tahun pertamaku terdaftar itu 12 pemain.
Penumpang yang turun kemudian memilih becak motor untuk meneruskan perjalanan ke rumah mereka.
Di tengah pandemi ini ada Perpres yang mengatur tentang uang penghargaan bagi wakil menteri.
Di sini Anda mungkin dapat hobi atau passion baru.
Iya, tawarinya awal 3 tahun, terus saya bilang ngambilnya 2 tahun aja.
Dibantu oleh pemerintah setempat ataupun dari komunitas terkait untuk membantu Anda mendapatkan kebutuhan sehari-hari?
Kedai jajanan ini usianya sudah lebih dari 35 tahun.
Proses pengentalan membutuhkan waktu sekitar 2 jam.
Tapi kalau ke pengadilan sana ya silakan saja ya.
Dan itu kemarin juga sudah menjadi perhatian kita.
Tapi kita harus optimis karena ini main bolanya di atas rumput, Pak.
Program itu bagus ya.
Kalau olahraga ini ada nasionalismenya.
Supirnya masuk, tiba-tiba harus nganterin anak sekolah gitu kan, tiba-tiba pengen ke pasar beli ini.
Tapi marilah tema kehutanan, tema hutan yang mau dibangun di ibu kota itu benar-benar diaplikasikan.
Bisa menumbuhkan kegiatan perekonomian secara signifikan.
Kita bikin campuran rempah kita sendiri.
Jadi ini kelihatannya gerakan dasarnya sangat simple.
Gue bilang, wah ini terlalu banyak foto-foto.
Dan waktu kita peletakan juga di sana di tahun berikutnya juga mereka sangat welcome. Nah.
Pertanyaan saya kepada Pak Prabowo.
Digoreng, kalau airnya itu yang buat bubur, khusus buat bubur. Otomatis air ayamnya banyak, rasanya lebih gurih.
Widi dulu setim, sekarang jadi lawan.
Dibawa pihak keluarga Rizky Billar pada saat melamar Dede Lesti. Mulai dari perhiasan mewah, tas dan sepatu brand kelas dunia, makanan tradisional Thailand, sampai perlengkapan makeup. Tapi apa iya untuk prosesi
Seorang astrofisikawan asal Indonesia, Pierre Christian, terlibat dalam proyek ini.
Dari segi bumbu dan segala macam juga ya nggak berlebihan tapi pas lah gitu.
Mungkin ini semua mungkin sudah tahu bahwa pesawat Boeing.
Unusual situations that can lead to.
Warna tadi itu dia tidak masuk ke dalam benang yang sudah kita ikat tadi.
Jadi tadi kan disebut mereka makan plankton.
Saya pernah dengar tukang di Komisi 1 DPR waktu itu.
Ya kan kalau pada saat misalnya diam di rumah.

Sementara pilihan lainnya adalah teh, jahe, coklat, dan jancruk.
Tentang penularan COVID-19.
Kementerian Perhubungan memprediksi puncak arus mudik Lebaran 2024 akan terjadi pada 8 April 2024.
Sehingga mereka melakukan hal ini.
Sebenarnya bukan peak season bagi Bali.
Dr. Smith mengatakan mamalia ini sangat akustik dan sangat bergantung pada ekolokasi.
Tapi menurut Kak Teki sendiri, kalau udah 8 episode nih kan, berarti menurut lu episode mana yang buat lu kayak
Satu adalah soft infrastructure, tadi tenaga medisnya.
Menerima Tuhan sebagai Raja mereka.
Nah, kalau misalnya dia saat ini mengontrak, maka dia harus berpikir.
Produksi padi kita itu turun rata-rata 1% per tahun, bisa dibayangkan selama pemerintah saat ini.
Di sinilah nanti letaknya koordinasi, integrasi, sinkronisasi dengan posko desa dan posko kelurahan.
Kita lakukan di 2000.
Udah gitu kan. Mungkin dengan cara itu.
Tapi memang permohonan kami.
Rusak, dan karena rusak.
Namun, keterbatasan tersebut tidak menghalangi Safira untuk aktif mengambil foto dengan angle terbaik.
Atau kemudian Indonesia Argentina.
Jadi apa namanya, kayak harus bertahan aja gini dulu. Kita nggak bisa menentukan kapannya seperti itu.
Kemudian belum masuk menjadi kluster keluarga, sekarang ini sudah ada di 34 provinsi dan ada di rumah tangga-rumah tangga.
Habis itu kan waktu itu sempat dipanggil buat TC yang sama timnas.
Jadi untuk mengenyangkan lebih dahulu itu biasanya makan gorengan dulu.
Itu harus yang tetrahidrokanabinolnya rendah gitu.
Pada tahun yang sama, ia juga dinobatkan sebagai Sixth Man of the Year.
Apa mungkin pesan yang ingin disampaikan?
Kemungkinan besar mempunyai konsekuensi lingkungan yang lebih besar.
Terus bikin pokoknya acara ini tuh selayak mungkin biar orang-orang tuh seneng, happy datang ke acara kita.
Yang kedua bahwa sebenarnya spesies ini adalah spesies yang penting untuk ekosistem.
Nah, oleh karena itu, terutama wisatawan-wisatawan yang datang melalui online internet ini.
Ini tanpa membebani masyarakat.
Jadi kan ketahanan sudah 8 jam kurang lebih.
Langsung saja kita temui produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia yang berada di Lampung.
Kemudian kalau yang blended learning itu adalah upaya kami untuk memaksimalkan bahan ajar dengan menggunakan aplikasi kami yang namanya Brilliant.
Ada konferensi pers dari Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Begitu pula bagi yang mudah panik, diminta untuk tidak mengunjung.
Kemudian kita juga untuk bawang putih.
Jadi pemenang yang sudah kita pilih ini berdasarkan dua pertanyaan yang sudah kita tanyakan di story.
Dari dulu aku nonton olahraga lain ada yang juara itu udah mau nangis.
Saya lihat dulu. Nah, nanti setelah ini pengembangan nanti akan mungkin ya ada investor yang mau ngajak saya untuk bikin seperti ini atau gimana, kita udah tahu gitu.
Di saat arus puncak.
Jadi datang berapa? Jackmania.
Supaya pos tersebut itu memang sudah mungkin ada yang ditarik cashnya.
Dan sekolah tatap muka kembali ditiadakan.
Jadi hiu-hiu paus terutama yang kita lihat, yang kita monitor di teluk-teluk yang ada di Indonesia ini.
untuk menyelusuri terus kemana aliran dana yang dilakukan oleh sd
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mencatat akan ada
Dino R. Kusnandi, Wakil Duta Besar.
Asalkan memenuhi kriteria vaksin yang ideal.
Yakni kurma. Dari segi tata bahasa, takjil bermakna menyegarkan.
Ada dua yang menjadi catatan saya dan barangkali perlu ditindaklanjuti oleh pihak TNI.
Para caleg dan pejabat daerah juga datang karena ingin memiliki aura.
Sempat viral di sosial media ada salah satu pedagang yang menolak untuk dibayarkan dengan uang Rp75.000 ini.
Jadi dia tumbuhnya itu dari bukan yang kayak dari 8 tahun.
Jadi harapannya berbagai pencapaian yang sudah Mas Gibran lakukan.
Real Ozin itu juga mempertemukan saya.
Upaya yang selama ini dilakukan oleh teman teman di YKI.
Terlihat bahwa salah satu doa tersebut sudah dijawab karena V dan J adalah juara dari sejumlah perlombaan bergengsi.
Menurut beberapa ilmuwan dan pakar teknologi pangan.
ATO secara diam-diam mengaktifkan kembali pengembalian utang tersebut.
Baik data dan juga tadi informasi dari para pelamar tersebut.
Pada saat nanti Prabowo dan juga Gibran menjabat pada tahun 2024.
Dan aku juga waktu itu kan pas balik dari Amerika itu kan langsung masuk timnas.
Jadi saya rasa kita tidak boleh terlalu Tapi kan
Ini statement kedua nih dari gua nih.
Masih ada pergerakan panjang menuju ke sana.
Dan ini akan menjadi tugas dan tanggung jawab kepala desa.
Pada saat, karena saya ada di New York.
Itu tidak cukup hanya dengan operasi pasar.
Siapa bersedia tahan selamanya?
APBN, serta bonus transfer teknologi.
Venue-nya di Lapang Tarbak yang di Jalan Suci ya kalau nggak salah.
Ekosistem itu maksudnya tadi BUMN-nya dipersiapkan, kemudian kita bangun infrastrukturnya.
Itu yang menjadi acuan kami bahwa mari kita dorong untuk mencapai target-target yang diharapkan.
Sangat detail dan harus ada bukti bukti materialnya gitu.
Lebih seperti gudang atau ruko yang sepi, yang kosong gitu.
Saya lihat beberapa kali kok ada yang barang di atap mobil tuh ada yang ketinggian, terlalu besar, terlalu lebar.
Artinya kita ya bersyukur bisa di upacara peringatan kemerdekaan ini.
Kiranya Anda semua para pendengar setia bersama dengan siaran Radio Advent Suara Pengharapan.
Tapi bener sih kok, Abu kan.
Soto Madura Tambak Sari ini berada di depan Stadion Tambak Sari, Surabaya.
Pemerintah Indonesia udah mulai.
Sedangkan di bulan September ada Pekan Olahraga Nasional yang untuk pertama kalinya diselenggarakan di dua provinsi sekaligus.
Masuk ke dalam dermis atau bagian tengah.
Kemudian juga efisiensi di penambangan.
Kedua, menghindari penganan yang dapat memicu naiknya asam lambung.
Dan secara tidak sadar perilaku ini itu menjadi adiksi bagi si korban itu sendiri.
Jadi untuk tahun ini kita berharap bakal lebih dari 5.000 sih.
Ada jarak minimal yang ditetapkan untuk memelihara unggas.
Wah, mereka udah kecewa nih, berarti ke Anies nih gitu.
Ditambah tadi Bungkus sempat sampaikan ya, kita sama-sama harapkan ada juga pola permainan yang baik dan penyelesaian yang baik.
Tapi itu lebih bagus dibandingkan latihan atau?
Ini. Selamat sore, Pak Dino.
Lalu Adinda berkonsultasi dengan dokter dan disarankan untuk menggunakan hair serum.
Di dalamnya ada ayam, jamur, dan juga 2 butir telur puyuh.
Ya kalau seminggu 20, 25 juta.
Tiba saatnya untuk membalik limbah ban ini agar menjadi tempat sampah.
Saya yakin tidak akan lewat jauh dari.
Kazakhstan merupakan salah satu negara yang mayoritas warganya beragama Muslim. Ini sama ya dengan Indonesia.
Menyampaikan kepada nusa dan bangsa ini.
Apakah ada para pedagang kaki lima atau pedagang kulineran dan segala macam?
Misalkan dari jus sendiri yang biasanya pakai gula,
Di dunia ini apa pun yang memang berjodoh itu pasti ditemuin aja udah.
Terus dari saya keluar SMA berjualan keliling.
Sementara di bagian depan terdapat ornamen khas Palembang yang berpadu dengan ornamen Tionghoa.
Tapi saya juga bisa paham bagaimana orang itu rasa nggak mau rugi atau ngerasa harus dapat keuntungan.
Sempat naik terjadi pengaturan autopilot.
Cara megangnya begini, penguatan otot, posisi kakinya begini, tangannya begini, aduh, susah lah.
Nah, sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom yaitu dokter spesialis kedokteran olahraga yaitu Dr. Dika.
Field data yang diduga dibocorkan di deep web dan dark web ini cocok dengan sumber data aslinya.
miss savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
Dari negara-negara di dalam.
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu
diperiksa di bagian kerongongan dalam bunga itu tidak terdapat penyakit mah yang berbeda dengan penyakit mah yang ada di bagian kerongongan dalam bunga itu tidak terdapat
Menghadapi kekeringan dan kondisi gagal panen yang cukup besar.
Kemudian bagaimana menjaga keberlangsungannya.
Iya, lebih ya kurang setuju lah gitu.
Ya istilahnya bagi penerus anak-anak.
Ya, Mbak Nana, memang statement yang disampaikan oleh Bang Habib itu tadi itu statement yang bersifat apa ya, mencoba untuk
Kecepatan naik pesawat mulai berkurang.
Jadi ini helm terakhir gue yang gue minta.
Terutama tadi buat masyarakat yang pekerja kantoran seperti saya nih Mas Safir.
Yang kedua, tolong buat budget.
Kemudian juga nanti obatnya kita harapkan dapat.
Sedangkan kenaikan harga properti itu yang mungkin di masa depan bisa dijual adalah menjadi bonusnya.
Saya pun tak sabar ingin mencicipi gepuk daging sapinya.
Pada saat yang sama energi, fokus, dan perhatian terbelah untuk urusan kampanye.
Bahkan untuk berjalan sehari-hari pun tanpa alas kaki di rumah.
Luar biasa, ada tuntutan segini, kemudian putusannya juga sama.
Anak untuk melepaskan emosinya secara positif, lalu beri pemahaman dan motivasi.
Coach dari Timnas Peselancar Indonesia ataupun Ketua PBPSOI Mas Arya.
Pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, kebudayaan, teknologi informasi,
Dan saya berharap pekerjaan ini untuk produksi memang lead-nya oleh teman kita Kementerian Pertanian.
Gue pengen nanya sama lo, kalau misalnya lo milih sedan tahun 90-an.
Tetapi ketika itu petani asal Kecamatan Kandanghaur itu masih memiliki modal untuk menanam semangka.
Sekarang belum ada kesempatan aja, kan. Nah.
Kerupuk yang masih dalam kondisi basah tidak bisa mengembang sempurna ketika digoreng atau disangrai.
Kemi kemudian berlindung di bawah pondok jerami kecil.
Pilot pesawat penjaga pantai itu berhasil selamat.
Pengen sekolah lagi sih di jenjang yang.
Dapat pelatih dari pelatih luar gitu.
Sekarang masuk spring atau musim semi.
Di sini kita bisa juga melihat nanti teman-teman masyarakat juga bisa langsung mengecek kembali.
Apakah masyarakat benar-benar sudah menghitung?
Yang kedua ya tentu saja bagaimana kemudian.
Dan era revolusi. Era Jawara adalah eranya para pendekar.
Kalau kita sih di rumah sebenarnya ngebebasin aja ya.
Nah, ini ada transformasi teknologi yang kita kembangkan.
Kalau nanti umur udah 21, Lukas akan decide tinggal di Indonesia.
Para WNI di sini tentu banyak juga yang menyaksikan langsung ya di dalam stadion.
Kalau bisa, kalau udah kena air wudhu di reapply lagi gitu.
Tapi kan gak kalah keren loh menembak ini sejak Asian Games pertama kali.
Tapi seandainya mereka hidup di zaman sekarang, bisa jadi kisah cintanya tidak seseru atau seindah yang tersaji di film. You to be my princess.
Peraturan kesehatannya yang sangat begitu ketat. Gitu.
Soalnya sekarang ini kan memang zamannya mobile first.
Kami sedang membantu beberapa orang yang memang terlilit dan kita mencoba teori-teorinya nih.
Gue mau kepanggil di timnas ya gue harus.
Sengaja dikeluarkan pada saat DPR reses dan kita semua sedang mau merayakan tahun baru.
Kan akhirnya runtuh karena gara-gara krisis pangan.
Kelemahannya timnya Anies dan Muhaimin itu menurunkan gagasan sehingga menjadi 8 detik gagasan.
Nadine, karyawan swasta yang semenjak pandemi selama 1,5 tahun bekerja secara daring atau WFH.
Menyambung tadi, terakhir adalah.
Data pemilih. Ya, kenapa itu?
Yang ini namanya carang gesing.
Pada Sabtu 13 Agustus misalnya, pemadam kebakaran bahkan sampai kesulitan.
Jadi harus lebih meningkatkan lagi prokesnya.
Berikan kesempatan untuk Capres nomor
Penasaran, saya pun mencari sumber suara sembari menunggu jamu siap disajikan.
Beberapa dari antaranya cukup jelas dan umumnya orang setuju.
Berikut ini laporan selengkapnya yang disusun oleh Deborah Groarke bagi SBS News.
Giling. Tahu kuah heci nikmat disantap dalam kondisi hangat. Meski sudah lama mendengar ada
Untuk mendapatkan warna biru.
Jadi ini sesuatu yang sangat bernilai bagi kita.
Kala saya meminta motor metik kesayangannya.
Setiap kapan pun Anda pergi ke tempat tes tes tertentu.
Menjadi tanda tanya, apakah penculikan yang disebut berlangsung dalam kasus ini
Dikarenakan merasa diremehkan dan ditantang oleh Kominfo.
Untuk equipment sendiri itu kalau dari Mas Tera nih, alat-alat senapannya, pelurunya, gearnya gitu kan.
Sebetulnya itu sudah diatur begitu.
Gitu ya. Tapi untuk kalau gue pribadi.
Menggunakan perangkat CCTV yang terpasang di ladang dan terhubung ke ponsel genggam.
Mungkin tidak lengkap yang Bapak dengar ucapan saya.
Pengen jadi pelatih menembak atau gimana?
Naskah ini berdasarkan surat-surat.
Nggak bisa serta merta sama.
Karena head to headnya kalah kan mereka ya.
Pertama kami menyelenggarakan kas keliling.
Apakah sudah bergabung Bang Nasir?
Begitu pula pengawasan, petani bisa melihat langsung ladang dan sawahnya dari mana saja dan kapan saja.
Itu mencerminkan kepada kita siapa kita sebenarnya.
Namun sayangnya tidak ada yang tahu pasti bagaimana pesawat Catalina bisa berada di kedalaman Laut Biak.
Mereka menyempatkan diri sholat di masjid dan berfoto-foto mengabadikan keunikan masjid ini.
Terus mungkin makan yang cukup ya.
Jerit ini gue bakal terusin nih sampai seterusnya gitu.
Nah, selain memilih akomodasi yang ramah lingkungan,
Ini ikan yang paling besar di dunia yang pernah hidup dan yang sekarang hidup.
Saya waktu itu liputan nih sebelum berangkat ke Hangzhou, Ketua Umum Perbakin, Pak Joni bilangnya bahwa.
Kurang lebih sih hampir sama, bahkan mungkin cenderung online event bisa lebih mahal malah.
Tapi seberapa besar Pak potensi penularan yang terjadi sampai dengan mungkin nanti hari H Idul
Untuk menggunakan beberapa saat ke depan, melanjutkan program kita Lagu untuk Anda.
Namun apakah masyarakat siap untuk menerima perubahan ini?
Departemen musik sekolah Anda mungkin menyediakan.
Benar udah butuh modernisasi alutsista di kita?
Sumpah palsu dan memaki pada umumnya.
Terutama asosiasi melihat terobosan bisnis Tokopedia dan TikTok Shop ini, Pak?
Ini kalau sekarang saya ada di dalam mikrotrans sendirian, pakai AC, aduh jadi ngantuk bawaannya.
Atau memang ya Anda harus mengontrak rumah terlebih dahulu dan mengumpulkan DP yang lebih besar.
Saya dari awal sudah ditanya.
Dan ini lebih parah dari zaman kolonial.
Bahwa kita ini sudah melakukan tes.
Baik, kita tunggu sama-sama bagaimana nantinya pertandingan antara Indonesia versus Jepang.
PET scan ini adalah alat yang digunakan untuk memeriksa dan mendeteksi kalau ada penyebaran tumor di seluruh tubuh.
Sehingga stok beras kita semakin lama pasti akan semakin menurun.
Spiku tadi tidak dijadikan satu lapisnya itu 3-2 cm, tapi 2-3 mili.
Maka keluarlah kalimat humanitarian truce itu.
Kita kemanusiaan. Jadi what's the end game?
Harus menjalani pemeriksaan ini? Apakah karena keduanya di bawah umur atau memang kondisi dari kedua tersangka hari ini?
Ketika pasukan perdamaian PBB berhasil melakukan negosiasi.
Adalah kusir delman yang sudah menjalani profesi ini.
Terus udah gitu kita punya staffnya juga memakai masker, terus udah gitu juga udah divaksin.
Bahkan disebut-sebut ia juga memiliki link dengan sejumlah aparat hukum di luar negeri sehingga memudahkan Komisi Pemberantasan Korupsi untuk melakukan penyelidikan dengan kasus-kasus besar hingga ke luar negeri.
Dipicu ada beberapa bencana. Jadi yang pertama ada bencana banjir, ini karena terjadi.
Selain pelet ikan, biasanya ikan bawal juga diberikan makanan sayur-sayuran.
Naik ke kerongkongan itu yang dinamakan penyakit asam lambung. Pemicunya bukan hanya karena telat atau
Oke, tapi gini, konser live streaming terus sekarang juga marak ada konser drive in gitu.
Dan kemudian kita diterima dan diselamatkan ke dalam kerajaannya.
Korbannya 2 orang meninggal dan lebih dari 140 ribu jiwa terdampak.
Maka di statement saya di Majelis Umum waktu.
Nasi liwet sama karedoknya enak banget kalau di nasi bancakan.
Kayaknya yang satu ini lebih ke sekolah gitu.
Broadcasts from the SES and that they're aware of their surroundings. Departemen Luar Negeri Australia sedang berupaya untuk mengetahui nasib dua warga Australia.
Kalau misalnya seorang pembalap itu idealnya mulai dari usia berapa dan dari tipe balapan yang kayak gimana sih, Mo?
Pastinya semoga tetap semangat agar puasa tahun ini tetap memberikan banyak berkah, manfaat dan pahala untuk kita semua.
Mengalir ke pemegang saham yang lain, yayasan.
Ku.
Tentu inilah yang kami dorong.
Pada Lebaran kali ini, orderan kue kering buatan Sudartati.
Saya yakin surveillance di Indonesia tidak mampu menggambarkan kasus COVID di wilayahnya, baik itu provinsi atau kabupaten atau kota, Mbak.
Masjid ini sudah 6 kali direnovasi.
Oh, di komisi ini ya, Women in Motorsport. Bukan cewek-cewek ya.
Jadi kesiapan pengoperasian tanpa tarif yang tadi sudah kami sampaikan.
Bekal teknologi yang ia bagikan kepada petani juga salah satu bentuk ikhtiar merawat keberlangsungan hidup masyarakat Bali.
Oke, baik. Terakhir Pak Joni, kami mendapatkan informasi, untuk itu kami perlu mengkonfirmasi informasi tersebut.
Target to build 1.2 million homes over 5 years. But
Iya, soalnya kemarin kita sempat cerita bareng kan Abo pulang ke Bandung bareng Abraham kemarin.
Oleh tubuh untuk mencerna makanan. Namun bila produksi asam lambung berlebih dan
Seperti tangga nadanya mayor atau minor.
Saya lebih bicara mengenai harapan.
Kalau semakin tinggi upah minimumnya.
Ia mengatakan kelambanan akan memperburuk krisis itu.
Saya ngeliat di IG itu ya sekolah-sekolah IG ada bakmi kotak.
Dan mahkamah memutuskan untuk memeriksa sendiri.
Bukan merugikan, tetapi hal yang perlu dipertimbangkan.
Berapa persen dari obat-obatan yang kita perlukan kita impor sampai sekarang, dok? 90%.
Syukurnya ya. Gitu. Karena kita kemarin kita mungkin bukannya so bijak ya.
Jangan sampai supporter hanya dijadikan.
Sebagian besar amenities terbuat dari produk daur ulang.
Kalau yang di Papua Barat ini sampai ke Marshall Islands di Pacific.
It's still there, but you can go out.
Penegasan berarti tidak akan naik ya?
Di New York sekali.
Warga biasa menyebutnya dengan melempem.
Karangasem ataupun upacara umat Hindu yang digelar di puri tersebut.
Memang mengetahui bahayanya mengecas ponsel saat digunakan.
Idealnya latihan menembak itu sampai bisa berprestasi dunia.
Samir bin Gadi, CEO Islamic Aid Relief Australia, mengatakan kepada SBS Arab 24 bahwa 40 cabang organisasi di seluruh dunia segera bertemu untuk mengambil keputusan.
Mas Bagus mengaku tidak mematok harga atau mahar.
Choipan Toce menjadi salah satu kuliner legendaris yang telah ada sejak
Kalau kita sebut sebagai substansi seperti tadi gitu.
Tapi untuk buka puasanya itu tadi sekitar jam setengah 8 dan jam 8, dan mungkin akan lebih larut lagi nanti di bulan April.
Yang menewaskan sedikitnya 55 orang.
Kalau bicara bekerja malam, ada yang memang tidak bisa memilih harus bekerja di saat malam, tapi ada juga yang tentunya bisa memilih nih dia mau kerja siang atau malam.
Yang paling penting juga, tolong dicatat, tingkatkan cadangan pangan di daerah.
Dan berkomitmen pada ya apa yang kemudian sudah disepakati kembali tadi gitu.
Ini bukanlah hal yang mudah dan harus ada antisipasi dari mahasiswa dan pemerintah.
Karena apa? KTP dan KK itu tidak menggambarkan siapa dirinya itu ya.
Baik Waskita maupun Wika saat ini ya.
Nah, ini di bidang ekonomi Cak Imin akan banyak mengkritik nggak?
Pengunjung Pasar Gede pun datang dari berbagai daerah.
Saat ini dana pensiun dikelola secara mandiri oleh masing-masing BUMN.
Menlu Brazil ada di Jakarta.
Kalau kondisi kesehatan tertentu ada nggak sih, Dok, yang tidak disarankan untuk berolahraga terutama saat puasa?
Previously that's been in a book and
Hendaklah pinggangmu tetap berikat dan pelitamu tetap menyala.
2014. 2014. Sekarang tahun berapa?
Untuk jajanan manis-manis, saya nggak stop sama sekali.
Kalau istilahnya kita bukan yang nyari, nyari kerja, kerjaan nyari kita gitu, Om.
Ada yang membahas secara kontekstual terkait dengan metode pengajaran.
Gak perlu gitu ada orang habis sahurnya gemuk, montok gitu kan.
Khususnya berkaitan dengan batas maksimal usia 35.
Ya, saya kira gitulah ya.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Oh, ngerti gue. Jadi lu melihat kalau setelah lu lawan yang juara dari DBL, lu jadi kayak.
Di sini terdapat koleksi buku yang berasal dari donasi dan milik pribadi.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Karena kalau main gitu.
Favorit antara lain lontong mie, nasi empal, hingga nasi campur. Untuk rasa sesedap ini, harganya sangat.
Apalagi dengan adanya plankton dan lain sebagainya.
Jadi harus di maintenance terus karena di sini dipakai untuk pembinaan.
Jadi di tanggal 1 mereka sudah bergerak ke sini gempuran.
Masyarakat itu cukup banyak memang di sini ya. Jadi.
Itu bagaimana kita memperoleh informasi secara dini dan itu menjadi peringatan dini.
Dan kita akan mengupdate seperti apa sebenarnya kronologi dan evakuasi yang sudah dilakukan di sana.
Betul sekali. Jadi kita lihat bahwa ternyata engagementnya Anies ada 700 ribu, engagementnya Prabowo ada 795 ribu, dan engagementnya Ganjar ada 450 ribu.
Bukan, Yang Mulia, kalau dia nggak bilang Den udah.
Yang kedua, menjadi masalah pada saat mungkin dia tidak punya tanggungan, penghasilannya sebenarnya cukup-cukup saja untuk kebutuhannya dia.
Padahal biasanya mereka otaknya cemerlang gitu.
Jadi itu sering terjadi jika harga komoditasnya melonjak ya.
Terus sama Kak Adi Pratama itu juga dia fallback waktu itu.
Video yang diunggah akun TikTok @aulroket pada Selasa malam.
Jadi olahraga rutin, latihan jasmani 4-5 kali seminggu.
Agar mendapatkan kualitas yang bermutu.
Meskipun kelompok non-biner dan pribumi memiliki skor kelayakan hidup terendah.
Bahkan ada yang bolak-balik berkali-kali dalam seminggu.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Ada yang menarik, memang sulit sih ya kalau lawyers yang tidak dengan di Mahkamah Konstitusi.
Golongan ini terlalu dilalaikan.
Oke, luar biasa sekali.
20. Jadi itu bakal berbagai macam banget makanannya yang ada.
Kami persilakan kepada calon presiden nomor urut 2 Bapak Prabowo Subianto untuk menjawab pertanyaan.
Mereka sempat clash juga antara si Lowhorn dengan.
Sepak bola kita bisa berprestasi.
Usai hasil hitung cepat menyebut mereka unggul satu putaran.
Jadi artinya dari SKB yang ada pun.
Di IMI-nya gue spesifik ngurusin cewek-cewek.
Seperti di kawasan perumahan atau di tempat-tempat wisata seperti ini.
Jadi cara makannya itu tadi Mbak Desi lihat juga sendiri kan.
Kita harap nantinya ada keberpihakan regulasi begitu ya terhadap pekerja musik di tahun mendatang supaya lebih sejahtera lagi tanda kutip.
Jumlah pengajar di pesantren Welas Asih mencapai 40 orang.
Oleh karena itu di perbaikan mendasar.
Padahal dalam melakukan aktivitas olahraga ini.
Yang sangat berharga bagi saya dan bisa merubah hidup saya.

Delman itu dibebasin gitu.
Inilah yang kemudian ya Mbak, sepertinya memunculkan isu-isu besar gitu ya.
Terus ada sayurnya, pakai telur, ada kerupuk-kerupuknya juga, jadi ngenyangin banget.
Kebiasaan perilaku petani kami juga mulai berubah karena kalau tidak kimia mereka tidak yakin bisa menghasilkan sesuatu.
Sama sekali untuk hal tersebut Indonesia itu sama.
Untuk saya, gula semut yang dipadukan dengan teh hangat menjadi sajian tepat menambah energi setelah seharian bekerja.
Bahannya itu dari kapas.
Ketika nanti Prabowo dan Gibran menjabat di periode 2024.
Itu soalnya kan dijajah mereka tuh dijajah kan.
I want to play in college, the best thing to do to prepare.
Menurunnya jumlah kasus COVID-19 di Indonesia menimbulkan optimisme.
Seperti misalkan dengan live TikTok seperti itu.
Pentasan itu pertama kali. Jadi.
Jadi saya pun ada di dalam angkot, merasa jauh lebih adem dan nyaman banget.
Oke, kalau ini paslon 1 Cak Imin akan mengusung visi perubahan, mengkritisi, paslon nomor 2 akan mengusung keberlanjutan begitu ya.
Sementara itu, epidemiolog Diki Budiman menilai
Ya itu kan sah-sah aja, kita siap kok bertarung.
Mereka butuh dokumentasi untuk finalnya.
Jadi dengan bahasa Indonesia terbata-bata gitu.
Aduh ini debu, aduh ini hutan. Lumpur.
Bahwa daripada dia hanya berdekatan dengan negara B.
Kenapa juga menjadi banyak yang berulah?
Jadi beberapa ketentuan dasar daripada
Nah, makanya kan dulu waktu saya juara Olimpik itu.
Tinggal di yang selama ini ada.
Tapi kalau ketika musim dingin ini dengan waktu yang relatif lebih panjang.
Daripada mencoba resep baru yang menggunakan bahan-bahan asli.
Ada kayak shock culture gitu nggak sih di sana?
Tan, tapi itu lu dulu itu berarti basic keluarga lu emang atlet atau gimana tuh?
Enggak, ini kan minggu tahun depan udah Olimpiade.
Menurut mantan atlet nasional Kevin Rose Nasution,
Nah, ini Bu Dewi, kita bicara soal masyarakat Indonesia yang ada di sana.
Memang ketika memicu perang.
Menurut dosen kebudayaan Indonesia Fakultas Ilmu Budaya Universitas Indonesia,
Sebetulnya juga banyak nih hal yang perlu dipertimbangkan secara finansial.
Itu salah satu fungsi sosial.
Awalnya, ikan dibersihkan terlebih dahulu, lalu dimasukkan ke dalam tempat pengasapan.
Cuman masih fokus satu-satu dulu lah.
Zianet mengakui meski tidak mengalami gejala berat saat dinyatakan positif COVID-19.
Oke, Pak, kalau bisa dijelaskan, ini kan kalau di Jakarta sih jam 6 itu jam sibuk gitu ya.
Backgroundnya emang tidak ada yang dari agama.
Indonesian Night Market atau INM 2024 yang bakal ada di Main Walk UNSW tanggal 14 Juni 2024 on Friday.
52 bagus. Itu pertama kali dalam sejarah senangnya minta ampun.
Nah, untuk
Nah, itu yang baru kita harus khawatirkan kan begitu.
Oke, kita lanjut ke tahap berikutnya.
Apakah ini juga merupakan salah satu variable tadi bagaimana perilaku generasi Z?
Roni Satria, Septedi Pradana, Jakarta.
Belum lagi aktivis kampus dan lain-lain.
Untuk overall di sini memang masakan Jepang beda ya dengan masakan Indonesia.
Dan dari tekstur juga lebih halus, kekuatan juga memang lebih kuat manual, Pak.
Dalam pertemuan Menlu kemarin kan sudah kelihatan hasilnya kan.
Ini hal lain ini tentang masyarakat calon pemilih yang katanya.
Tapi kalau kita tahu bersama sebenarnya apa.
Apakah pegawai negeri sipil masih menjadi primadona untuk masyarakat Indonesia?
Jangan sampai laporan dan informasi dari bawahannya.
Begini ya. Jadi.
Soalnya kalau misalnya emang kita dengar cerita.
Bukan sekadar air kelapa, minuman ini diberi beragam paduan bahan dan topping yang membuat rasanya semakin enak.
Cuman nggak tahu pastinya.
Saya menemukan hanya ada satu pohon buah jamblang di halaman rumah warga.
Setiap hari seperti ini udah sejak kapan?
Penggunaan kipas angin dapat membuat mulut dan tenggorokan kering.
Sebenarnya kebijakan ini awalnya 70 negara.
Aset yang memang tetap aset konsumsi bisa kita pergunakan.
Kemudian ada lagi tol yang dikerjakan.
Soalnya pengaruhnya pasti besar, Mas.
Gue ingat ada satu pemain PON Jatim, si Elisia.
Nah, apakah kemudian ini Bu, standar vaksin ini juga menjadi salah satu yang diterapkan di sana untuk kemudian bisa beribadah, bisa berkumpul, seperti itu?
Itu yang harus kemudian kita terapkan pelaksanaannya.
Santan yang sudah direbus mendidih kemudian dimasukkan bumbu yang sudah digoreng.
Museum dibuka pada Sabtu hingga Kamis.
Karena kalau kereta sudah dekat, kira-kira 200 atau 100 meter, itu akan menyebabkan medan magnet.
Ya setuju sih. Beda agak lucu juga sih sebenarnya ya.
Daging saikoro hingga jamur enoki berbalut daging.
Rasa juga berbeda ya dengan sandwich western yang biasa kita makan.
Namun baru dikenal di Indonesia pada tahun 2009.
Kemudian diturunkan lagi melalui peraturan Badan Pangan Nasional.
Nah, ini dia ya, bisa dilihat hujan intensitas tinggi terjadi.
Sehingga tim evakuasi udara kita harapkan pada hari ini bisa mengevakuasi seluruh korban.
Kegagalan pembentuk undang-undang.
Selain itu, ada makanan favorit berkuah yang biasanya banyak dipesan pada saat makan siang.
Gung Weda memupus stigma dan mengajarkan kepada generasi sebelumnya bahwa bertani organik jauh lebih aman, irit, dan tak susah dilakukan.
Namun membangun kawasan yang terintegrasi sehingga tersambung antara fasilitas trotoar dengan fasilitas publik lainnya seperti transportasi publik.
Nah, tapi buat saya bukan soal skor lagi-lagi di uji coba tadi.
Sedangkan untuk protein hewani, hidangan Asia Barat identik dengan daging sapi, domba, ayam, telur, keju, dan yogurt.
Sekaligus tempat berlindung warga dari serangan militer Israel.
Contohnya kecil saja begini, ketika saya berada di jalan.

Tenang, gue mau buat part 2-nya.
Soalnya kan emang Kak Pras kan jauh lebih senior.
Menjadi rekomendasi sarapan di Kota Bandung.
Luar biasa Tuhan kami, luar biasa.
Politiknya kuat, tapi ada pertimbangan karena.
Sebenarnya maunya jadi atlet bola cewek profesional tuh dulu cita-citanya.
Kan untuk yang kelahiran 98 kan paling tuanya. Oke. Hmm.
Ternyata proses pemanggangan ini tidak semudah yang saya bayangkan.
Meningkatnya permintaan tersebut tidak dibarengi dengan stok telur ayam di pasar, sehingga menyebabkan harga melonjak.
Saya bilangnya diam-diam karena Perpu ini harusnya langkah yang sangat luar biasa.
Kita punya tanah yang subur, kita punya air yang banyak, kita punya iklim cuma dua, musim hujan dan musim kemarau saja.
Orang Jakarta biasanya kalau mau sarapan tujuannya untuk biar gampang beraktivitas.
Kalau Mas Tera kan ibaratnya emang udah jalan hidupnya emang begitu gitu, ada lowongan di Mading.
Dengan begitu, setelah mereka produksi bahan baku,
Sempat mau, ah gue cabut aja dari badminton. Sempat ada.
Kemudian ada nama Ketut Agus Imade Ariana.
Richard Holmes juga baru tanda tangan kontrak lagi gitu.
Dan meyakini bahwa negara bagian dan teritori lain ini perlu mengadopsi inisiatif tersebut.
Makin ke sini memang makin dekat tuh.
Jadi mereka bisa membelinya secara bulanan.
Ya, ini juga satu hal yang memang kita harus pertimbangkan dengan cukup clear ya.
Di titik jam 12 malam ke atas sampai 2.30 pagi. Gitu.
Lewat sini itu lebih cepat, lebih apa ya, ongkosnya juga murah gitu.
Mas, kalau aku bayar pakai ini bisa nggak yang di sini?
Kalau bicara tadi pemanfaatan media sosial yang mungkin bisa lebih disoroti.
Terus ada juga pernah pasangan sama Tereza Mihalikova.
Kita jangan pernah meremehkan lawan.
Jadi libur panjang dan sejauh pengamatan saya satu hari sebelum Seollal.
Bau semua gitu Jatimnya. Iya.
Jadi ini luar biasa meriah, Mbak Putri.
Ada SMK Jateng, mereka sekolah 3 tahun dan lulus.
Apakah memang kita memiliki eligibility untuk bisa mengambil payday loan atau tidak.
Pasti adalah perasaan untuk ke diri mereka.
Tapi kali ini hampir semuanya virtual.
Sehingga terburu-buru menerbitkan Perpu Ciptaker?
Telur yang diasinkan dengan serbuk bata merah atau abu gosok dapat disimpan lebih lama karena akan meminimalisir pertumbuhan mikroorganisme penyebab pembusukan.
Diabadikan gadis cilik berusia 7,5 tahun asal Kerawang, Jawa Barat ini.
Cirebon ternyata sudah merdeka terlebih dahulu.
Misalnya dia tetap membeli yang 3 kilo dengan alasan praktis.
Oleh karena itu memang tempat wisata tidak akan ditutup.
Kondisi bayi harus dalam keadaan sehat, tidak sedang demam, batuk, pilek, atau diare.
Madu nggak boleh dipanaskan, itu yang mitos itu yang pernah saya dengar.
Tetapi motifnya tetaplah sama.
Nah, daripada penasaran bagaimana suasana Ramadan di sana,
Berarti kan kita mengurangi 40% emisi dari kendaraan pengangkut batu bara gitu ya.

Dan tentu kami juga berkomunikasi dengan syarikah yang akan melayani jamaah.
kita sudah berpegang kepada ketuhanan yang maha esat
Kasus ini kita tahu bahwa dengan adanya sebuah rumah produksi yang kita tahu sudah melanggar.
Iya, Firdan, terus tuh Fajar, terus sama si Fajar kan.
Dia suatu hari 2 minggu lalu ngepost, "Bang, apa kabar? Masih inget gue nggak?" Dikasih lihat tuh foto juara. "Eh, lu Jen, apa kabar Jen?" "Baik." Ngobrol-ngobrol-ngobrol, "Bang, gue lanjut dulu kerja." Gue basa-basi dong.
Tepatnya di Katadata Insight Center.
Dapat tabungan untuk sangu ke Amerika nanti bulan akhir Agustus.
Kok berarti ketemu istri itu di Salatiga?
Gue melihat ini akan menjadi.
Seringkali memerlukan pengawalan atau pendampingan militer.
Jadi mood ketika sidang ini seperti apa, Bu Retno? Karena ini kan
Rasanya gurih, enak, cocok buat makan siang.
Rudal jatuh di kota-kota Ukraina membuat hampir 400 ribu warga sipil mengungsi ke negara-negara tetangga.
Ada apa namanya? Ada umbul sini ya. Ada kolam air di sini.
Jadi nggak bisa penenun saja nuntut dari kami pangsa pasar dengan modal.
Secara tidak sah untuk kepentingan elektoral.
Jadi termasuk nanti harus melakukan persiapan pada saat angka sudah bergerak.
Dengan skema delaying system dan buffer zone.
fasilitas pengajar juga dilengkapi dengan kamera yang bisa berputar tiga ratus enam puluh derajat otomatis mengikuti gerakan
Karena mereka yang mengakibatkan pembukaan lahan yang begitu besar ya.
Di sisi lain, untuk dapat menggunakan mikrotrans, penumpang diharuskan mempunyai kartu Jaklingko atau kartu elektronik lain.
Dan project manager dari INM.
Dan apakah obat-obat yang diberikan sebelumnya itu dapat dilanjutkan atau tidak.
Sementara 204 saham tidak mengalami peningkatan yang signifikan.
Ini nih yang jadi ciri khas, tambahkan topping buah yang berlimpah ruah.
Pada konsep pembelajaran futuristik ini memang tujuan pihak kampus adalah agar mahasiswa bisa melakukan perkuliahan di mana saja dan kapan saja.
Jadi kiri dan kanan tenaga mesinnya kira-kira sama.
Itu aja gitu. Kemudian wasit titipan.
Terus berobat ke dokter ini, diisi handphonenya, diisi data medisnya.
Bagaimana seorang pelaku tadi tidak sempat berkomunikasi lebih
Mereka merger dengan tujuan bagaimana meraih keuntungan yang ada di republik ini.
Pasar ini adalah pasar cagar budaya.
Mau, kalau suruh sekolah juga mau, semangat gitu.
Jadi beliau bilang kalau timnya bagus, saya.
Maka kalau kita mau mencegah masyarakat kita menjadi korban.
Namun berdasarkan uji materi di Mahkamah Konstitusi,
Namun yang mungkin yang bisa diatur adalah menunya. Lalu berikutnya misalnya mau bagi-bagi salam tempel atau kita sebutnya angpau lebaran. Nah, ini kan sebenarnya ada.

Ini adalah nasi tiwul Wonogiri yang terbuat dari gaplek atau olahan singkong yang dikeringkan kemudian dihaluskan.
Bahkan, telur bebek merupakan salah satu makanan pokok dalam ragam kuliner masakan Asia.
Persija juga sedang diusahakan.
Di Masjid Cipaganti sehingga anak cucunya pun juga ikut akad nikah di sini.
Tergantung pada organ mana yang sebetulnya menjadi targetnya.
Kalau tahun lalu dan tahun sebelumnya itu puncak musim panen raya itu di bulan Maret.

Akhirnya nggak lama setelah itu telepon dari Koko Denny Kantono.
Saya kira nanti pada masanya akan teknologi tersebut jadi affordable.

Cukup murah dibanding faedah yang diterima tubuh atas warisan dunia ini.
Dan ada ganja di Indonesia yang kemudian tidak melalui rekayasa genetik.
Untuk membahasnya sudah tersambung melalui sambungan virtual Safir Senduk, perencana keuangan.
Masih dimainin sama bandar. Tidak.
Tapi perjalanan sejarah tentang pasar itu menandakan satu keragaman siapa yang tinggal di sana.
Vaksinasi meningitis ini menjadi satu bagian program ya.
Kendaraan ini mogok disebabkan oleh tiga hal ya. Yang pertama itu ban slip. Ban slip itu akibat dari kondisi lintasan rel dengan permukaan jalan yang nggak selevel biasanya.
Bagaimana OJK meyakinkan bahwa para bank-bank itu, para penyedia jasa keuangan.
Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka dinilai kian masif menggunakan program bantuan sosial sebagai alat kampanye pendongkrak suara.
Gue tanya, kok itu foto ABL gimana caranya kok?
Kemudian dicampur sama terasi sama kucuran jeruk limau.
Maka mungkin pasar murah akan terus kita tingkatkan, kita perluas arealnya, dan kita perbanyak jumlah yang kita siapkan. Baik, terima kasih Pak Karyawan atas waktunya untuk CNN Indonesia, Pak. Baik, terima kasih sama-sama. Ya, itu tadi bincang.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastol.
Berada Anies menjadi juara debat karena dia dianggap sama netizen mendapatkan postingan terbesar dan juga engagement terbesar.
Yang mayoritas berisikan mantan atlet softball atau baseball yang ingin bersenang-senang atau melepas rindu untuk bermain.
Karena kalau malam dihindari nanti takutnya pagi-pagi gula darah drop.
Waktu itu jangan lupa kita main di kandang lawan dengan situasi yang berbeda dengan di pertandingan kali ini.
Kalau tidak salah ini kan butuh waktu 4 tahun ya.
Keluarga yang mendukung semua kegiatannya, dan termasuk kepada seluruh media elektronik maupun cetak.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Yang dilakukan. Selain pertunjukan, ada juga pelatihan untuk abdi dalem penari.
Kemudian dia berdomisili di sini.
Kabar selamat ini bila orang tahu.
Tetapi kesejahteraan petani itu menjadi penting buat kita semua.
Sementara itu, Menteri Lingkungan Hidup Partai Buruh, Tanya Plibersek, mengeluarkan tanggapannya.
Misalnya dengan mengikutkan anak di komunitas seni.
Jika Anda berada di dalam rumah sebelum guncangan semakin kencang, segera.
Dari pemerintahannya juga pun kurang tanggapnya tuh dari awal gitu.
Digitalisasi, IoT, teknologi harus menjadi berdampingan dalam aktivitas pertanian kita.
Telkom juga biasanya akan membagikan dividen interim juga.
Saya ingin masuk dulu di soal bagaimana kemudian banyak hari ini yang meragukan bahwa seorang anggota BRIMOB.
Maka 30% atau 1,5 jutanya itu maksimal untuk bayar cicilan utang, ya, cicilan utang.
Karena ini kecintaan publik yang dihadapi.
Bergantung pada lingkungan masing-masing dan demografi di dalamnya.
Tapi emang musim ini menit terbanyak Koko selama di pro mungkin ya Ko ya?
Daging domba tetap memiliki banyak penggemar.
Jadi sebenarnya ketika kita menjaga aset kita berupa motor,
Nasi Buk buka setiap hari mulai jam 7 pagi.
Nah, kalau misalnya nih untuk orang-orang yang bekerjanya di luar ruangan.
Dua-duanya saya rasa perlu untuk mendapatkan penanganan dari ahli.
Dengan kepemilikan penguasaan lahan yang jelas.
Dia berupaya menjaga Abah dengan memastikan Abah tidak terlambat makan dan rutin mengkonsumsi obat.
Tapi jangan terlalu diforsir.
Untuk debat ini itu pasti akan punya pengaruh paling tidak psikologis lebih dulu.
Mengalaminya di tempat kerja.
Bagaimana menjelaskan kondisi mental korban KDRT ini di mata Mbak Anggiastri terkait laporan yang dicabut oleh seorang Lesti Bilar?
Kita akan lihat dulu kapan sih untuk kontraflow ini diberlakukan oleh pemerintah.
Lewat putusan MK dengan ditolaknya gugatan 01 dan 03. Ini yang ditunggu-tunggu.
Nah, itulah tadi Ibu Sylvie Wantania dengan rangkumannya tentang penyakit campak.
Catatan pentingnya begini ya, bahwa memang sosial media itu kan selalu punya dimensi positif dan negatif ya.
Sehingga yang paling penting sebenarnya kalau mau kunci bahwa batu bara ini bisa digunakan sampai ratusan tahun.
Ya, cukup mengagetkan karena tidak cukup panjang kita.
Akhirnya pelatih saya sering WA, latihan jam segini, jam segini.
Dan ini banyak sekali orang yang bicara, oke, there's something good.
Lalu gimana sih sebenarnya peluang timnas Indonesia? Langsung kita akan bahas.
Tapi kalau misalnya lu nonton yang ilegal, ya sorry-sorry, kalau dari gue pribadi gue kurang setuju.
Ya gue liat fotonya kok bagus bagus ya.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP mendukung rencana nomenklatur.
Dan memang di luar kemampuan finansial kita.
Apa kita ambil pemain-pemain luar juga biar kita dapat programnya mereka? Pelatih. Ya mau nggak.
Toilet umum ini sengaja dibuat mewah oleh pemilik SPBU Bangkong Reang agar pembeli BBM bisa beristirahat sesaat di sini.
Pelan kayaknya. Jadi emang pilpres ini seru ya.
Dan yang paling penting sebenarnya bukan masalah pembiayaan dari APBN yang terfix tadi.
SMA itu Lama Holot, sekolah Katolik di daerah Bojong.
Sebenernya sih apa ya, 3x3 itu jadi gini.
Gue juga nontonnya nyesek juga sih waktu itu.
Bergabung ke Rusia waktu itu.
Selama kurang lebih 17 tahun.
Oke, berarti apakah itu artinya reagennya gitu ya Prof ya?
Ya, kalau udara memang ini batas jumlah pesawatnya ya beda dengan 2019 ya.
Tapi kok kalau misalnya kita refleksi ke game bubble kemarin, sebenarnya untuk pemain yang udah istilahnya veteran lah.
Ya, telah kita simak bersama pernyataan pers dari Ketua PSSI Erick Thohir.
Tiba-tiba tanggal 4 dia demam.
Ya, kita tahu Kennedy menang terhadap Nixon.
Jadi kedua terbesar setelah yang di Papua.
Film Monisme ini bercerita tentang apa sih?
Yang juga pernah sebagai pemenang dari Real AusIn beberapa kali itu.
Dua tim terbaik akan bertanding di Lusail Iconic Stadium Qatar pada Minggu 18 Desember malam.
Lu kerja di mana, Jen? Di foto selfie belakangnya sampah, cuy.
Lalu juga dari sisi pendapatan income masyarakat secara keseluruhan ya.
Jangan lupa karena nanti Anda harus mengulang prosesnya dari awal jika tidak disimpan.
Tetaplah kuat jadi orang Indonesia.
Dan tentunya juga sambil mendengarkan.
Tapi biasanya kan cewek tuh kalau pergi tuh mendadak yang kayak urgent banget dia harus nyetir gitu.
Maka tersangka membelikan apa saja itu adalah TPPU. Demikian juga karena TPPU itu ada pasifnya.
Itu mah cabang lain ya. Tolong Jaga.
Yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News.
Harganya cuma Rp30.
Enggak sih, tapi harus punya duit. Beda nggak? Beda.
Bahkan kalau latihan tuh bener-bener fokus latihannya, bener-bener serius gitu loh.
Nah, tantangan kayak gitu sih, gimana sih cara enak, oh, bagus, cuman tidak mahal.
Persiapan gue tuh memang jauh banget sama orang-orang lain.
Baru Anda akses setelah Anda selesai dari mudik Lebaran tersebut.
Uni Eropa perkiraan kita.
Seberapa penting sih Bu penampilan saat Ibu bermain golf?
Rencana penambahan SPKLU sudah ada, tetapi belum diketahui waktu dan lokasinya.
Tetapi lebih menekankan kepada keindahan gerak.
Saat ini saya ada di salah satu peternakan tikus.
Suatu hal yang wajar yang beliau sampaikan karena beliau sebagai pimpinan wilayah yang mana Bali ini harus dijaga keamanannya.
Diam-diam mengeluarkan Perpu, semua orang kaget di hari terakhir tahun 2022 lagi.
Tentunya STY bisa tambahan ini.
Oh, lu berarti pas lagi SMP itu emang cuma ngikutin coach lu doang ya? Pindah ke situ ya?
Daripada ketemu temen aku yang di Jakarta.
Udah tahu, oh ini Derry yang dulu bikin.
Atau server yang dibutuhkan oleh KPU untuk melakukan verifikasi.
Untuk belajar menjadi petani cukup Bapak Ibu.
Sampai sekarang ngoleksi sepatu Jordan.
Kami memastikan bahwa kami ini adalah pabrikan.
Yang tidak bisa kita sebut satu persatu karena banyak sekali pihak yang terlibat.
Di sana kita akan memandang dengan mata yang tidak berkedip.
Gue gedungnya tuh satu tim di Kejurnas waktu itu.
Pembiayaan afirmasi ini untuk menutup gap kekurangan dokter yang ada di daerah.
Baik yang bersifat keduniawian maupun ritual.
Jangan sampai nanti karena kita terlalu masif bertani yang tidak ramah lingkungan.
Karena ini kan disruption era ya.
Jadi artinya walaupun kita udah persiapan segila mungkin untuk latihan, tapi nasib Anda ditentukan 30.
Resiko yang akan mereka alami, sehingga barangkali ada pihak yang menjadi backing.
Premier Daniel Andrews mengatakan.
Tapi secara umum kalau kita lihat.
Olahraga yang cowok banget itu lo rasain gak sih?
Bahkan ia tidak berani menengadah ke langit.
Nah, tapi maksud saya dengan bauran tadi.
Tapi ternyata enggak, dia udah fine, sudah sembuh secara total.
Begitu udah jebol nih kunci kontaknya nih.
Coba mungkin ini agak sedikit science lesson mengenai.
Campur dengan satu larutan ya.
Ikan beong yang sudah dipotong dan cuci bersih saya bawa ke tempat penampungan.
Oh begitu, tapi lagi sama-sama menikmati santapan berarti ya? Iya, baru saja buka puasa.
Setelah terasa panasnya sekitar 5 menit, tambahkan lagi kecap dan tomat.
Mau dia pendukung pemerintah atau bukan.
Yang penting adalah permainan ini tidak lepas dari.
Importasi melalui cross border e-commerce platform ya. Jadi tidak melalui importasi resmi kepabeanan.
Berarti akan dikurangi, telatnya akan dikurangi.
Nah, kalau tadi kami sudah menjelaskannya, kira-kira apakah syarat-syarat itu betul bahwa Indonesia ini sebenarnya sebelum melawan Jepang itu bisa masuk ke 16 besar?
Acara apa pun itu Mamuli, kalau tidak ada Mamuli tidak bisa melangsungkan upacara adat.
Sampai memutar musik-musik pilihan dengan suara kencang.
Tunggu peresmiannya. Terima kasih.
Karena dia harus berusaha sekuat tenaga untuk bisa melakukan pekerjaan untuk dia bisa hidup, bisa melanjutkan kehidupan dia.
Konsumsi madu terlalu banyak dapat menimbulkan penyakit diabetes.
Hal ini dilakukan untuk memberi bentuk pelayanan.
Dalam dugaan suap pajak ini, Wawan diduga mendapat bagian 625 ribu dolar Singapura.
Muhammad Sejahtera Dwi Putra.
Naro, naro, naro, geser.
Meskipun daging yang diproduksi di laboratorium.
CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan
Untuk menanggapi pernyataan dari Bapak ahli dari BNN.
Nah, data yang kami buat ini sebenarnya dari dasar survei Kementerian Perhubungan.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman.
Nah, kalau tenis kenapa gonta-ganti sih?
Dikendalikan dengan moneter dengan kenaikan suku bunga.
Tapi ya udahlah, kan balik lagi ke pilihan hidup kita sendiri kan, itu mah kan mau gimana-gimana juga. Oh.
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Dari latihan itu kita nggak pernah terkalahkan.
Nggak ada itu alat yang langsung melacak segala macam.
Berarti kalau mulai mulai tekun basketnya itu kapan kak? SMP, SMA?
Sebetulnya karena 2 hari.
Wow, cenat cenut kerasa.
Makanya mereka bikin prosedur yang diupayakan sedemikian rupa mengurangi faktor-faktor tadi.
Streetballnya dulu pakai trik trik segala macem gitu.
Belum kenyang makan bakso, tenang saja, itu baru pembuka.
Nah, ini ada sejumlah ilmuwan di Tiongkok yang berhasil membuat cloning sapi super yang diklaim bisa memproduksi susu lebih banyak.
Kuasa hukum tersangka kasus tindak pidana perdagangan orang atau TPPO Ferenjob mahasiswa ke Jerman SS.
Sebelumnya Pak Jokowi menanggapinya menghargai aja keputusan pribadi dari Mahfud MD.
Tapi kenyataannya di sana, para wisatawan dan supporter yang datang itu apakah mereka mengikuti aturan yang berlaku di sana atau bagaimana?
Menyediakan takjil bersama dan juga sholat tarawih.
Kita bisa langsung menjumpai seperti apa bagian dalam dari Masjid Raya Islamic Center Provinsi Jawa Timur ini.
The great thing about having a teacher is that you're right there with them. They can see and hear how
Nah, ini yang mungkin tidak terlalu panjang.
Di Rusia ataupun sebaliknya gitu ya.
Jadi ada tanggung jawab mutlak yang harus dikenakan kepada perusahaan.
Kemudian pengaturan mengenai sholat, pengaturan mengenai pengajian ceramah, tausiah atau kultum.
Pilih menu di perangkat TV digital Anda, ada di bagian atas layar atau di bagian.
Ia mengatakan tidak biasa makhluk makhluk ini berada di.
Oh, gitu ya. Terus ada yang lamar gitu ya Mas ya. Kita bukan jodohnya nih.
Tadi kita udah isi cetakannya, Mas Ilham, ini sekarang semacam unboxing kali ya.
Itu ada kayak shock culture gitu gak sih sebenarnya kok? Iya.
Tidak mengawasi anak anak dalam bermedsos.
Tambahan, tetap perhatikan keselamatan ya, karena pembangunan baru sebagian.
Kalau misalkan sistemnya dirubah, ini tidak akan ada berubah dari model kampanye Abang untuk
Jadi orang ini kan waktunya sama semua.
Namun pada intinya, hantaran merupakan hadiah yang diserahkan dari pihak laki-laki kepada perempuan.
Badan Pengawas Obat dan Makanan akan segera melakukan uji klinik terhadap penggunaan obat ivermectin.
Ya, tentu sebagai Indonesia saya ingin timnas minimal draw gitu loh.
Dijawab bisa, selama lu nggak ganggu penonton lain.
Sehingga kalau ada ketidakstabilan sendi,
Dan Roh Kudus inilah yang menuntun kita dalam segala keberadaan kita.
Jadi, ketika kita menerima Yesus, Dia datang.
Ketika lu komit untuk serius di basket.
Karena dengan dua hasil pertandingan, satu kali imbang, satu kali menang.
Dan mandarin cake dengan topping buah kering serta bunga yang bisa dimakan.
Atau mencemarkan nama baik seseorang.
Tiongkok dikabarkan akan kembali menggarap proyek kereta cepat Jakarta-Surabaya.
Berikut ini penjelasan yang disusun oleh Ciara Hain untuk SBS News.
Sekarang juga nampak kan bahwa kalau yang di rekening saya tidak tahu ya.
Kedua, sakit dan tidak mampu melaksanakan safari wukuf.
ないですね。ほんの少しでもタイミング遅れてたら出る。 I can only
A school with a good English program that I can come back play for, I would love to. But for me, I just want
Terus juga soal fasilitas, alhamdulillah saya sendiri merasa cukup senang.
Lomba digelar Bank Indonesia Perwakilan Bali ini.
Masih ngikutin nggak isu-isu terkini nih, Mas Owi?
Saya memilih makanan khas Gresik yang enak.
Jadi pas main lulus gitu langsung mainnya divisi 2 gitu.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Ataupun mungkin nanti udah anak-anak aku gitu ya bisa di World Cup, nggak ada yang tahu.
Mengenai gimana cara masak masakan.
Hal ini tertuang dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2021 tentang harmonisasi peraturan perpajakan.
Jika dibandingkan dengan sandwich western yang biasanya menggunakan roti jenis gandum atau sourdough.
Mungkin ditambah kali ya, biar anak-anak bisa bermainnya lebih banyak orang kan, daripada dikit takutnya pada rebutan atau anak-anak bosen permainan itu terus.
Kenapa ceasefire ini merupakan sesuatu yang sangat tidak bisa diterima? Gencatan senjata Jadi begini,
Tempat ini bukan hanya menjadi tempat ibadah bagi umat Buddha,
Selain itu, sehari-hari Nadine membiasakan diri hanya minum air mineral saja.
Jadi yang hanya bisa lihat itu pemain depan.
Namun karena membahayakan lalu lintas udara dan juga bisa memicu kebakaran rumah, penerbangan balon udara tanpa awak dilarang polisi.
Yang kedua menjadi tahanan rutan atau lapas.
Gue kasih tahu siapa itu Michael Jordan.
Ia menertibkan kita untuk menyempurnakan tabiat kita.
Jadi kita atur flow-nya, jadi tidak langsung dari pintu ada antrian BBM.
Mesin ini digital ya, jadi dia berupa semacam interface gitu.
Menu di sini dibuat menggunakan selada, mayones, dan saus tonkatsu yang memang banyak digunakan untuk masakan.
Kalau layang berarti akan memakan ruang kanan kiri yang cukup luas dan itu adalah lahan pertanian.
Kemudian selanjutnya kita lihat untuk Anda yang berada di luar gedung bertingkat.
To spend more than 25% of their budget. That's
Untuk dana perumahan yang terjangkau senilai 10 miliar dolar di parlemen, dan hal itu telah mendapat dukungan dari seluruh sektor perumahan.
Mungkin karena dia di perairan surut.
Jadi kalau kita banding-bandingkan.
Bisa sempet ditawarin untuk ke.
Saya nggak akan yakin. And then ditutup.
Dibantu untuk meningkatkan kesejahteraan mereka juga penting ya.
Karena dari berdasarkan hasil survei, isu ekonomi yang menjadi sorotan.
Artinya, lebih dari 60% penduduk Australia.
Jadi dapat cash transfer, dia pakai tagihannya.
Ada supporter-supporter yang belum berdamai.
Peneliti Gunung Api Dunia menemukan fakta kematian yang meluas hingga wilayah Eropa pada suatu masa.
Jadi khasanah kebudayaan yang ada di Kabupaten Muara Enim.
Belum sih, tapi dalam rapat sudah muncul namanya. Oh, belum. Ah.
Di SBS program Bahasa Indonesia ini.
2023. Sebagai figur teladan.
Seperti misalkan Ganjar Pranowo yang pada sore ini harus bertolak ke Purbalingga untuk melaksanakan agenda begitu.
Kalau bullying sudah jelas hitam putihnya persoalan, mana pelaku, mana korban.
Ada dua variabel yang secara signifikan menyebabkan tadi, gitu ya.
Atau bisa saja ini kemudian merepresentasikan rival politiknya.
Pasalnya disinyalir ada oknum yang
Yang akan diselenggarakan hari Sabtu ini.
Dengan membuat peran swasta memberikan pabrikan obat ini, mudah-mudahan swasta mau bergabung untuk mau melakukan pembuatan obat dengan bahan baku yang berasal dari
Tingkat partisipasi olahraga yang tinggi dan berkualitas juga akan berimplikasi pada prestasi di tingkat elit.
Jadi pastikan rel itu, lintasan kereta api itu harus steril.
Sarana prasarana evakuasi, serta standar operasional prosedur yang jelas.
Tapi sebenarnya kan mungkin pada penasaran juga gitu, Pak.
Misalnya kayak kompetisi kelompok umur 12 tahun, 14.
Kita juga akan mengembangkan program dengan pemerintah Indonesia dan mitra lain di pesisir barat dari Sumatera, di wilayah perikanan.
Atau penyertaan modal, penerimaan modal asing.
Akhirnya ya bos saya bilang dia setuju untuk saya main di Bali United.
Pokoknya jalan pun sakit juga gitu.
Namun buat yang mau praktis, bisa nih mengkonsumsi telur bebek yang telah diasinkan alias telur asin.
Terus dia pokoknya dia forward aja ke dua pelatihnya.
kepala kapasitas baterai untuk tujuan lain
Akan segera terkendali dengan cepat ya.
Setelah itu dipirik untuk menghaluskan daging ikannya.
Jadi akhirnya kita divide, kita bagi 2 malam di Bali, 2 malam di Labuan Bajo.
Pembeda Bumi Borneo musim ini selain ya.
Jadi wajar kita kompetisi nanti di 2024.
Rumah sakit, tempat tinggal, sekolah itu jelas nggak boleh.
Nah, kebetulan saya, istri saya itu punya tipe yang
Untuk menghilangkan, to wipe out.
Ya kalau begitu kita biarkan saja.

2015 ini hanya menyediakan kopi yang dibuat dengan cara ditubruk saja.
Mereka terpaksa mungkin harus mendorong kenaikan harga jual barang mereka, itu yang pertama.
Dan kita mendapatkan satu kartu dengan ada izin nomor tinggal di situ yang berlaku sampai 2 atau 3 tahun.
Itu sudah kami jawab juga bahwa ini tidak mengubah daya.
Ya, jadi kalau listrik ini kan sebenarnya berhubungan dengan yang pertama apa ini ya, apa terkait dengan air, Mbak.
Harus melakukan pelaporan kepada PPATK.
Guna meningkatkan pelayanan dan tata kelola pemerintahan.
Mungkin harus diajak gitu ya kunkernya langsung naik kereta dari Bogor, transit di Manggarai.
Sampai jatuh sekali dan sampai nggak bernilai.
Ke informasi lain, Putri Ariani berkesempatan bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta, Rabu siang.
Supaya mereka pelan-pelan bisa mandiri dan hidup lebih sejahtera.
Jangan sampai ini negara yang sudah berjuang membela para korban dengan pekerjaan yang sangat berat ini malah nanti dituntut lebih gitu ya bahwa.
Tinggi, ya pada dasarnya tidak ada yang tidak mungkin.
Berarti keluhan dan apa yang ingin diinginkan oleh, kalau bicaranya Gen Z sama milenial ya.
Kalau di sana? Belum. Jadi kalau di Indonesia sahur, kita baru buka puasa di sini.
Kontraflow sendiri ini sulit untuk diatur.
Pasca viralnya pelanggaran wisatawan asing berkendara saat liburan, terutama di jalan raya.
Dan dubes Rusia itu sudah.
Kalau di Bandung atau di Jakarta kan kalau kayak KO kejuaraan umur gitu kan udah kayak vibesnya kayak kurang gitu ya kok ya.
Terlihat karyawan dengan gaji 4,5 juta per bulan tidak dikenakan pajak alias 0 rupiah.
Sekarang udah 6 bulan di University of Nottingham.
Mengatur jarak penggunaan gawai sekitar 40 cm.
Emang lu yakin Kobe nggak pernah bikin super team gitu?
And that can be a pretty important part of.
Didukung kemampuan bahasa Inggris dan bahasa Arab, usaha kerajinan yang digeluti Turmudi sejak 2010 ini kian berkembang.
Dari jumlah tersebut dibagi ke 32 kantor pos yang berada di wilayah Kabupaten Cianjur.
Terus lemaknya tadi juga good fat dan jangan lupakan fibernya, mas, seratnya.
Pak Toto, apa sih kendala selama pandemi COVID-19?

Saya rasa Cak Imin, kalau ditanya saya ya secara pribadi, saya yakin Cak Imin akan berbicara sesuai konteks tema debat yang dibawakan.
Namun sejak implementasi teknologi nyamuk Aedes aegypti berwolbachia setahun kemudian,
Saat ini kedua WNA itu telah ditahan di kantor imigrasi.
Oleh ketiga baca pres setelah menemui Presiden Joko Widodo pada hari ini.
Ternyata setelah kemarin itu kita cek, memang banyak pada saat musim penghujan ini.
Jadi jangan sampai salah persepsi.
Tapi ini adalah cerminan bahwa sedang terjadi.
Meski demikian, di usianya yang hampir mencapai setengah abad.
Faktor NU dan sebagainya tadi seperti Pak Ali Masuk katakan.
Nah, kemacetan itu kan membuat dia nggak bisa gitu.
Angkutan kota seperti PT-PT di Kota Makassar ini.
Semua itu sudah di setting dari sejak berdiri.
And our heart bleeds for.
Yang berbasis karakter komik.
Sebenarnya ada nggak sih mungkin saran-saran dari pelaku tambang sendiri?
Oleh sebab itu, mari sekarang bersama dengan saya kita lihat dahulu ya.
Anggota Anker Twitter, salah satu komunitas anak kereta.
Adalah hal biasa di dunia sulap.
Kunafa menjadi menu andalan yang terbuat dari kadaef atau adonan serabut kelapa berpadu dengan keju mozzarella yang ditaburi kacang pistachio.
Tanggapan dari Asita menyikapi hal ini, apakah ini kemudian bisa berdampak atau impact-nya besar pada sektor pariwisata Bali?
Sekarang presidensi ada di tangan RRT.
Bagi keluarga ini, perayaan Imlek dirayakan sederhana.
Pekerjaan dan perawatan yang tidak berbayar.
Jadi mungkin kepelatihannya dari Kemenpora, tetapi mereka guru-guru olahraga yang ada di Kemendikbud.
Otomatisasi yang kedua adalah auto throttle, yaitu adalah
Tapi juga menjaga hal-hal kebocoran kebocoran yang lain.
Mungkin seluruh kabupaten akan kita kasih, seluruh provinsi akan kita kasih.
Harga ini bisa diperhitungkan dari situ.
Karena pabriknya baru diresmiin 9 Maret 2023.
Kalau saya beli mencit buat pakan piaraan di rumah.
Dan ternyata perpaduan antara ikannya dengan mie yang pipih dan juga kenyal ini, kemudian juga racikan bumbunya cukup pas sekali dan juga ternyata tidak ada rasa amisnya sama sekali.
Nah, produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana dan fotojurnalis Andri Kurniawan akan mengajak Anda untuk menggali ceritanya.
Betul, betul, betul. Dan yang paling penting saat ini.
Ini bantu nih, pegang 10 juta.
Terus jauh juga kalau mau pulang.
Atau bekerja secara freelance, jadi invoice-nya belum cair, tapi semua kebutuhannya udah ada.
Sehingga vonis dijatuhkan maksimal 12 tahun dan denda 25 miliar.
Bagaimana tadi kamu bagaimana akhirnya latihan?
Tapi di sini bebek diberi pakan ini nih.
Terus ada ini, ada siapa, Mas Joko.
Karena kalau kita jatuh ke sebelah sini, Masih ada safety di sini. Masih ada safety. Kita akan pegang.
Dengan harga satu bungkus Rp3.000.
Tapi pertanyaan gue pertama ini,
Yang juga adalah Ketua BNPB.
Itu tidak boleh dilipat. Nah, itu.
Dan kali ini saya akan sapa lebih dahulu pendengar secara khusus ini dari grup 3 yang memiliki kesamaan untuk memberikan respon bagi posting siaran favorit.
Tapi nggak boleh hanya retorika, kita buktikan.
Politik lawan begitu ya, apakah ini malah memperbesar potensi membawa orang-orang toksik?
Di Kota Bandung ada di Jalan Cipaganti.
Wah, jago banget, jago banget.
Tak konsistennya pemerintah menekan.
Setelah itu kan tidak ada lagi pertandingan untuk sementara waktu.
Jadi itu sesuatu yang kita harus teliti lebih rinci lagi.
Namun yang terbaru adalah Menko Polhukam dan juga tim investigasi akan segera mengeluarkan hasilnya seperti apa.
Maksudnya orang udah lebih tahu dia gitu kan.
Waktu yang akan membuktikan siapa yang salah, siapa yang
Saat melintas di jalan-jalan yang ada di sana.
Diganti komponen-komponennya dengan komponen-komponen yang baru.
Sebaliknya dari Jakarta ke Bandung.
Ya nggak tahu, kemarin yang aku perhatiin sih kayak Dejan Glow ya.
Indonesia lawan pertama tuh Irak, cukup cukup berat.
Itu pada zaman waktu persiapan ke Rio itu latihan ekstra yang Owi lakukan tuh sendiri?
Biasanya dia makan cemilan yang manis ini, kita kurangin satu.
Victoria juga menjadi pusat pemberitaan tahun ini.
Heranov dan juga Puspa, boleh saya informasikan bahwa memang mereka itu tadi sebut adalah dari 76 orang putra-putri terbaik pilihan yang ada di 38 provinsi.
Namun saat tidur itu, beragam cara dilakukan para pengemudi terkait kondisi penyejuk udara atau AC mobil.
Tapi Miki, kalau berbicara soal Miki yang memang di sana sudah beberapa bulan ini melakukan studi ya di sana.
Apakah hanya boleh di.
Ya habis kalau saya nggak dagang ya nggak punya duit.
Ya jangan pakai apa pun, belum keluar.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Skupnya tidak terlalu besar gitu ya.
Cuman memang karena perempuan itu di dunia balap masih sedikit, jadi mungkin ke sana ya gue ngurusinnya ya masih sedikit gitu.
Dan terlihat seperti di film-film.
Membatasi konsumsi makanan dan minuman manis memang sulit.
Atau apa itu spesifiknya?
Stick tersebut dipotong dua ya atau dipatahkan begitu sehingga tidak bisa lagi digunakan.
Itu tanpa perlu pembuktian, itu kemudian hanya membuktikan bahwa dia sudah pasang plang.
Persoalan persoalan kebangsaan lain juga luar biasa sulit dituntaskan gitu kan.
Yang tak dapat diambilnya.
Nah, dia kan ngepost tuh foto dia lagi motoin ABL.
Lo harus bisa semua.
Dan tentu saja kita lihat bahwa sejumlah negara juga sudah melakukan hal yang sama.
Kalau batuk sih mungkin enggak, tapi serik aja.
Yang biasa dia beli di pengecer tadi.
Ada nggak sih Mbak satu kasus yang bisa dijadikan contoh?
Seperti rusa, banteng, hingga burung merak hijau di padang savana.
Hal ini disampaikan Kepala Badan Pengawasan Obat dan Makanan, Penny Lukito, dalam konferensi pers Senin siang.
Kendaraan bergerak di jalan.
Jadi kurang lebih memang apa?
Tuh, jadi rasanya tidak akan seenak kalau apinya stabil.
Nama-nama mereka dimasukkan dalam daftar pemilih tambahan Kota Surabaya.
Dari masyarakat biasa yang datang dengan caleg.
Jadi ada sebagian pasti yang masuk gitu.
Jadi kayak ini belum maksimalnya.
Ini salah satu desain yang mungkin kan nggak terlalu cewek ya.
Siapa yang mau seleksi atlet menembak nomor 10 meter running target, itu udah kayaknya udah jalan Tuhan emang lu udah ke sini lu gitu kan.
Karena putusan MK 91 tahun 2020 itu kan hasil dari uji formil.
Dengan optimisme ini, optimisme tapi waspada dan hati-hati, tantangan di tahun 2022, utamanya ekonomi global.
Mereka udah ngumpulin kemenangan di awal gitu.
Siapa kok nama bosnya siapa kok?
Dan juga bebas juga pemasukannya alias tidak ada income tetap.
Seolah-olah kita abai pada soal data ini.
Untuk nembaknya mindsetnya coba jauh.
Kemampuan dia dan pengetahuan dia masih sangat-sangat rendah, berbeda dengan orang yang sudah dewasa.
Dan juga ikan pelagis khusus tuna dan cakalang.
Dan sekarang layanannya dibanding dengan tahun 2000 lah gitu ya, yang dibilang Bu Evita kemarin.
Ya mohon maaf, karena bingung sih mau minggirnya, Mbak.
Yang masuk ke sana jadinya tertarik buat masuk IPK apa gimana sih?
Organisasi Bantuan Islam di Australia mengatakan mereka akan terus memberikan bantuan kemanusiaan ke Gaza.
Apakah kenapa Dini memilih aktris tersebut?
Nah, tapi kalau struggle-nya pembalap cewek ya pasti pertama karena pembalap cewek dikit.
You know, Deka, it's very
Tak jauh dari lokasi sebelumnya, terdapat warung sate domba khas Afrika.
Tapi di sisi lain juga mampu menyeimbangkan kebutuhan dan juga keinginan dengan tepat.
Meskipun telah pindah dari tempat berjualannya dulu, lotek legendaris ini tetap diburu penikmatnya.
Ada yang tiba-tiba bonyoknya pendek-pendek.
Irfan kemudian kuliah di bidang teologi.
Yang nanti juga akan berimbas kepada siapa pun yang terpilih.
Sekarang take langsung di kantor nih.
Terus ada instrumentasinya, pemilihan instrumennya.
Dari situ kamu sama Butet hubungan agak.
Adanya pihak-pihak lain yang lebih dari 3 plus 1 orang.
Cukup membayar Rp20.000 untuk menyewa satu kayak sepuasnya.
Sebelum pasangan ini kan aku tahu.
Oke lah, Chicago itu salah satu ini juga.
Tapi di lain pihak juga itu jadi salah satu sebenarnya.
Negara itu terbuka dengan rakyatnya sendiri.
Sebelum memesan agar tidak dirugikan. Tim Liputan CNN Indonesia.
Bumbu dikasih tahu, caranya dikasih tahu.
Jadi saya yakin beliau akan menunjukkan bahwa sebagai generasi muda.
Mereka khawatir sekali dengan keberadaan Undang-Undang Cipta Kerja.
Hampir setahunan gitu loh. Oke. Jadi
Jadi harga ini harga yang wajar. Kenapa?
Jadi SMP 1 beliau datang ke Bangka untuk coaching klinik.
Yang bisa terbaca ketika melewati ruas jalan tertentu.
Di aula utama museum terpampang fosil gajah mastodon prasejarah.
Bicara dengan negara-negara Eropa.
Satu, harus mendorong warganya membangun budaya berjalan kaki.
Banyak yang ke gue itu kayak,
Even untuk penggunaan pelayanan kesehatan.
Nah, kasus-kasus pornografi ini sebenarnya mungkin sudah kerap beberapa waktu terakhir.
Dari yang sebelumnya ada penambahan 4 provinsi baru, yaitu Papua Pegunungan, Papua Tengah, Papua Barat Daya, dan juga Papua Selatan.
Ini mitos, karena faktanya katarak tidak disebabkan aktivitas mata.
Kemudian di masing-masing kecamatan tadi juga dibantu oleh masyarakat.
Pak Prabowo cukup? Baik. Cukup. Cukup.
Dan juga untuk kesesuaian dengan hal-hal yang sifat darurat lainnya.
And all our spices come from Turkey.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Saya pikir ini akan tetap bisa mengelola supaya tidak terjadi kepanikan ataupun sesignifikan drop yang terjadi di 2013 taper tantrum.
Biasanya dia sama sekali tidak merasa takut.
Nah, kira-kira hidangan apa nih yang menarik untuk Anda coba?
Tapi nggak sedominasi Mercedes pas Lewis sih menurut gue.
Orang tua sih dukung sih, dukung totalitas sih.
Menghilangkan kulit ari maupun lendir yang ada pada beras ketan.
Dan mau berbagi dengan penuh sukacita ya.
Tapi sejauh ini dari saya sendiri, dengan isu yang beredar di luar gitu terkait dengan adanya justifikasi bahwa.
Hidangan yang disajikan di sini antara lain iga bakar sate, babat, dan tengkleng.
Terus kayak orang, Endra jadi navigator deh.
Kemudian Papua Nugini dan melewati Biak.
Jadi selama ini sudah bagus ya kerjasamanya, ada dukungan.
Dari cabang olahraga, panggung final Piala Dunia 2022 akan tersaji penuh gengsi.
Mereka cukup kaget ya awalnya karena mereka baru tahu ada namanya bulan Ramadan dan kita harus berpuasa menahan lapar dan haus selama berbelas-belas jam.
Meskipun akhirnya akan belum tentu menang juga gitu.
Kalau ada Dishub pasti.
Diincar itu adalah efek EPOC itu.
Semakin kemudian responnya itu menurut saya akan tinggi.
Karena setelah dua kali pertempuran pilpres yang luar biasa dahsyat, yang misalnya itu.
Berperan dalam modus ini.
Yang kemungkinan besar juga ada usaha yang ada di sana.
Kalau digabungin kan pertanyaan 2 sama pertanyaan 3 saling ini dong.
Alias rumah penampungan motor curian.
Penempatannya ada di mana, kemudian kemampuan kemampuan lainnya.
Penari, juga ikut lomba kayak hadroan kayak ibu-ibu pengajian gitu. Sama saya itu pernah lomba drama.
Bahwa ini adalah tahun terpanas ke-8 yang pernah tercatat di Australia.
Pergi-pergi mulu, nggak gitu-gitu kan. Jadi ya udah tahu aja, fokus aja ke basket. Paling ya Una juga kan.
Terus akhirnya gimana, Ko? Akhirnya.
Dengan cost dan akhirnya ketemu, maka di situlah batas yang harus diberikan BPJS kepada masyarakat.
Ya, trotoar itu merupakan hak dasarnya para pejalan kaki. Ya.
Caimin masih mendukung Pak Prabowo PKB.
Tapi karena di sini kan COVID masih belum tentu sih.
Yang memang di mana dalam kurun waktu tertentu itu kalau pejalan kakinya kan harus difasilitasi yang cukup banyak dan itu harus terproteksi juga.
Cewek nggak perlu ini sebenarnya bisa gitu.
Dipandang oleh masyarakat, lebih-lebih oleh keluarga korban, sebagai penegakan hukum yang tidak adil.
Satya Alas Dandi dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Dan ini diadakan lewat anggaran.
Jadi kadang kayak datang gitu aja sih baunya.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang keterjangkauan sewa di Australia.
Mas, terakhir tadi saya dengar Mas siang kuliah, terus udah berkeluarga juga.
Para pegoes ini disuguhkan oleh pemandangan alam yang indah.
Kalau misalnya harga di tingkat penggiling padinya ini tidak diatur.
Makin ke sini ini makin rajin juga nih, ada Anies Baswedan, ada Ganjar, ada Cak Imin juga, Mahfud MD.
Itu secara total ya selalu ada konsensus, ada kesepakatan, ada apa namanya yang mencirikan ya.
Sehingga memang urgent banget nih.
Belum bisa bahan bakunya, belum ada bahan bakunya.
Evakuasi dan lain-lain dapat dilakukan.
Kementerian Kesehatan akan mendatangkan obat Fomepizol dari Singapura.
Dengan kebesaran hati kedua belah pihak, baik Pak Prabowo maupun Pak Jokowi.
Saat itu, pemegang rekor nasional atletik nomor 100 meter ini sempat khawatir cedera di lututnya itu akan mengakhiri karirnya di lintasan atletik.
Jadi mudah sekali, masjid ada di mana-mana.
Nah, ini yang sering dipakai gitu.
Penjualnya pun terasa makin membuat nikmat.
Orang Papua lebih mengenal kayu itu dengan nama kayu besi.
Yang dulu awalnya hanya dihuni turis asing saja.
Atau peralihan musim hujan ke musim kemarau yang cenderung diwarnai cuaca ekstrim.
Ya, tapi proyek yang dikerjakan apa?
Semua tempat unik dan lawas di Depok ini dapat menjadi solusi pelepas penat.
Gue nggak punya duit yang banyak untuk jualan bisnis.
Udah menurutnya udah pokoknya A1 lah, bagus lah kan.
Karena tingginya antusiasme masyarakat, kuota ditambah menjadi 2.500.
Menunjukkan kasih kita kepada Allah.
Jadi akhirnya yaudah deh, akhirnya pindah basket juga.
Jadi kalau menurut kita dari paslon 01 yang membawa tema perubahan, perubahan itu tidak ada masalah untuk dilakukan.
Nah, terkesan tim sus itu nggak mengarah ke sana.
Membangun kedaulatan manufaktur telekomunikasi.
Dan kita lagi ngejar WTA race.
Penyidik datang ke rumah untuk menerima laporan saya.
Apa yang menjadi kekurangan masing-masing.
Dan juga inovasi dibutuhkan, kolaborasi diajak ke sesama para seniman lain.
Pemerintah mesti dalam track dan biarkan.
Untuk mencapai hal tersebut, warga Sumba harus melakukan perubahan pada beberapa hal.
Apalagi teman-teman semua juga kasih semangat juga.
Juga pemanfaatan teknologi terbarukan, produksi, serta pemasaran hasil pertanian.
Kalau mendapatkan amanah presiden, beliau yang akan membawa perubahan itu.
Hari pertama itu latihan biasa tuh yang kayak basic-basic.
Makam Balok Sakti di Dusun Tohpati sering didatangi keturunannya yang kini berada di Dusun Kecicang Islam saat tradisi saparan.
Karena emang harus ada servis khusus buat nyedot si tungau ini juga.
Adonannya terbuat dari campuran tepung beras dan tepung kanji.
Lalu kita melihat bagaimana dengan proyek-proyek.
Itu akan dilaksanakan di mana itu?
Dan juga jalur-jalur yang selalu disebut orang Jakarta coret gitu ya.
Adakah desakan dari kalangan pengusaha agar pemerintah menerbitkan Perpu Cipta Kerja?
Seperti apa jalannya uji coba di hari kedua ini?
Contohnya tadi kalau di lajur kita juga.
Area hutan konservasi yang mereka kelola perlahan dirambah dan dikuasai masyarakat, bahkan izin pertambangan.
Kayak gini diukur ketinggian dan ditimbang dulu nggak biasanya, Pak?
Terus air tanah ini nyelang ya sebutnya ya.
Dari rekor kekeringan, kondisi panas hingga banjir yang mematikan.
Nah, inilah yang problem utamanya adalah soal.
Gue beli tiket aja lah, daripada tiket habis kan.
Data yang dirilis oleh Australian Bureau of Statistics baru-baru ini menunjukkan jumlah tunawisma melonjak.
Oh iya Mbak, ini setelah saya olahraga nggak pakai alas kaki, sepatu dan kaos kaki itu banyak manfaatnya.
Ini merupakan bentuk kerjasama antara perusahaan dan kantor pos.
Barang berharga berupa dompet.
Yang kerap kali ditemui di sepanjang jalan atau tempat mangkal.
Karena musim dingin, jadi jarak antar sahur dan berbuka itu relatif lebih singkat daripada musim panas.
Mereka profil yang muncul di media 2 tahun mungkin ya, 2 tahun ini sudah cukup meyakinkan bahwa orang-orang yang menerima pembayaran itu tidak patut menduga.
Yang pasti sih di Jakarta. Iya.
Itu kemudian kami petakan lagi.
Aku sekarang kan aku kelas 2 SMA ya.
Jadi kita sebenarnya masih oke, apalagi kita punya hutan.
Minjem terus muter depan rumah gitu.
Karena permintaan dari autopilot.
Ada komentar? Ya. Mohon izin yang mulia, saya serahkan ke penasihat hukum saya.
Merek lokal 910 bermain di kisaran harga 350 hingga 500 ribuan rupiah.
Banyak atas diskusinya siang ini, Prof.
Sedemikian pentingnya kalau kita kurang tidur yang ekstrim gitu ya.
Satgas COVID-19 mengatakan agar warga tetap disiplin protokol kesehatan.
Ke suatu mesin, mesin dialisis itu.
Salah satu episode Sehari Menjadi yang cukup panjang.
Juga kita bahas ada direktur komersial.
Nah, kemudian ada kompor listrik dan
Madu yang dipanaskan bisa menjadi racun.
Bersepeda belakangan menjadi tren masyarakat.
Memperbaiki dan juga mengganti ban mobil Anda.
Jadi Mas Yuda, kenapa hal ini terjadi?
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab.
Beberapa motif yang sudah dibuat di antaranya gajah oling.
Kalau makanan manis, kalau sehari-hari sih tadi ya kayak coklat, kopi.
Artinya upaya-upaya yang harus dilakukan pemerintah menghadapi Natal dan Tahun Baru.
Kalau Warriors-nya nggak kompak.
Kalau sekarang sungai buat buangan sampah. Iya.
Trik sulap penggandaan uang.
Iya, karena ada aja orang yang apes gitu. Banyak.
Lebih normal, lebih bisa berinteraksi.
Saya di statement saya mengatakan.
Berikutnya, kita masuk ke bagian dalam pasar.
Ya aku sih masih sedikit-sedikit masih ngikutin.
Dengan gagasan yang udah siap, udah rapi dibangun.
Dan KPU telah menentukan mekanisme agar pertanyaan yang disampaikan sesuai dengan
Karena kalau sudah di level seperti Piala Asia ini kita harus punya organisasi yang bagus sebagai.
Ya, tapi itu setelah masa pengambil alian Palyja sama Aetra oleh PDAM.
Namun bagaimana bertempur pada kehidupan yang nyata.
Dalam meningkatkan stok perumahan sosial.
Ini yang oleh para ilmuwan diduga boleh mengurangi risiko kekambuhan kanker payudara, terutama pada para survivor ya, atau istilah bahasa Indonesianya saat ini adalah penyintas.
Bahwa kedua afiliator ini.
Pada Sabtu kemarin mereka berkumpul di Banyuwangi, Jawa Timur.
Jadi kayak basket tiap hari gitu.
Belum mampu membawa warga Sumba keluar dari garis kemiskinan.
Di Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, ratusan ekor monyet menyerang sejumlah rumah warga di Kompleks Graha Anjung Mahatma Sungai Sipai dan menjarah tanaman buah yang berada di pekarangan. Tidak banyak minyak. Tidak banyak minyak.
Dan setelah dia buka ternyata sudah tahu apa yang ada dalamnya.
Nah, argumen politis ini yang kemudian jadi sandaran.
Yang berasal dari budaya lain.
Tapi kalau kita bisa cari pasar jauh-jauh hari, kita akan dapat pasar yang bagus.
Nah, mari kita coba lihat gitu ya.
Di Jogja belum ada konsep restoran seperti ini karena kemiringan tanah.
New South Wales, Victoria, dan ACT saat ini dalam situasi siaga setelah beberapa kasus campak tercatat.
Ia berziarah ke makam Kiai Haji Bisri Mustafa, ulama tersohor di Rembang.
COVID, sehingga faktor kesehatan tetap harus menjadi prioritas utama daripada pemerintah sampai dengan tahun depan.
Nah, iya, tapi aku waktu itu dulu nggak tahu kalau Denny Sumargo itu aspak.
Ini kan Perpu ini sebenarnya bisa ditolak oleh DPR ya.

Kepada gubernur, bupati, dan wali kota yang sudah bersama-sama dengan kita semuanya dalam rangka mengendalikan inflasi.
Tidak ada masalah selama dia bawa catatan kartu vaksinnya.
Dari sejumlah penelitian, berlari tanpa alas kaki ternyata memiliki beberapa pengaruh positif.
Di tempat ini telur dijual Rp6.000 per butir.
Ya sudah, kita dorong sama sama itu.
Ya alasannya apalagi kalau bukan untuk memaksimalkan ruang kabin supaya lebih lapang penumpangnya.
Aturan hukum yang berlaku. Padahal hati kecil saya yang ada adalah mata balas mata.
Sebelum kita tutup, Ran, kita kembali ingetin lagi.
Dr. Gunn mengatakan hasilnya bukanlah hal yang aneh.
Sudah tahu bahwa ada dua afiliator, yaitu atas nama Doni Salmanan dan juga Indra Kesuma yang ditetapkan sebagai tersangka.
Jadi kalau tidak dibantu makan anak-anaknya sangat berat hidupnya.
Ya, itu untuk perlindungan terhadap UVA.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

penguncian wilayah atau lockdown di sejumlah lokasi di ibu kota beijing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
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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
pertumbuhan tertinggi disumbang oleh transportasi dan pergudangan serta jasa lainnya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
susah gak sih kayak ikut gelantungan gelantungan gitu berat gak tuh pegel gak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

nah kami menambahkan enam puluh lima ini berdasarkan keterangan yang kita lakukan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
pihak yang siap untuk memberikan jaminan bahwa mereka akan menangkap mereka dan sebagainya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

jadi ya kita pengen terus kemana mana ketemu semua yang kita inginkan dan terus bekerja seperti biasa gitu lah sebenarnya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

tapi sudah pernah ada yang bayar empat ratus tujuh puluh lima belum di sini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

kita melihat perkembangan pekerjaan di negara negara kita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

tapi mereka juga sangat berguna untuk penyelamatkan sakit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

oke perlu diketahui ini adalah qualification series lima ribu jadi artinya kalau anda menang anda dapat lima ribu poin berarti itu yang ikut pertandingan ini berarti sudah berlaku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

untuk melihat perusahaan yang terjadi di sungai perogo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
It's not going to do anything to create a disincentive for investors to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

iya memang seperti itu tetapi kami sendiri dari p tiga dan p empat ini juga sudah dekat dengan peran perempuan yang masih ada di daerah pedesaan ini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

Untuk mempersiapkan diri itu ya, Pak Niko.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
Orang gila saja bisa mengatakan itu tidak benar.
Jadi keurgenan-urgenan ini yang bikin mereka kepaksa banget. Jadi kadang-kadang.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
Dan itu pertambahan, justru pertambahan jumlah itu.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
Jadi sampai sekarang juga nggak akan dilupain nih lapangan yang nggak lebar ini, yang cuma setengah ini ya buat Prastawa. setengah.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
Enough to be sure that we will continue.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
Cukup gak cukup tuh tergantung kebutuhan orang sih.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
Jadi memang sementara evakuasi untuk warga negara Palestina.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
I would like to express my gratitude to the JAL staff, airport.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
Oke, digoreng, ada kerang. Terus kita juga ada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
Karena perusahaan-perusahaan perbankan sudah banyak meninggalkan funding untuk batu bara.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
Tentu saja, selain menjadi tempat untuk belajar potensi bisnis, lokasi ini juga menjadi tempat yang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
Dan awal mula kan sekitar ranking 50 ya atau 48 gitu.
Jadi gue itu dulu pertama kali gue dikenalkan sama basket itu sebenarnya waktu SD gue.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
Apalagi All England saya waktu itu lagi dapat 2012 kan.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
Dan untuk kita para pendengar Radio Advent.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
Jadi jangan sampai confuse antara stunting dan pemberian makan, Pak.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

Kami sudah melalui berbagai pengalaman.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
I mean, Indonesia, we don't have a winter, right? There's a lot of parts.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
Dengan modus menggunakan robot trading Auto Trade Gold ATG.
Wah, capek juga ngangkat-ngangkat matras segala macem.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
Dan satu lagi itu buat media.
Lukas juga sempat cerita ke gue katanya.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
Dan kemudian dia coba berusaha mencari dari mana sumbernya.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
Karena pertandingan pertama langsung menghadapi tim yang kuat yang pernah mengalahkan Indonesia dengan skor cukup telak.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
Yang nggak yang senior-senior aja gitu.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
Dan kami selalu berbenah untuk menjadi lebih baik lagi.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
Ini list produk yang tidak menggunakan 4 pelarut, yaitu propilen glikol, polyethylene glikol, sorbitol, dan juga gliserin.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
Demikian yang bisa dirasakan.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
Atlet-atlet top dunia seperti ranking 4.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
Mendekat menjelang Idul Fitri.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
Karena susah juga sih kalau gue ngeliat kompetitif juga kan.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
Karena jumlah liur ditambah dengan jumlah air kumur-kumur yang kita gunakan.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
Jadi mulai tanggal 12 keberangkatan itu sudah tidak ada lagi urusan visa ya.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
Dan juga kami menyediakan 4.000 paket goodie bag pada saat worst condition, kondisi puncak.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
Postecoglou mengatakan dia kecewa dengan hasil ini.
Menurunkan suhu dari kulitnya. Nah, itu bisa membuat memicu Bell's palsy-nya kambuh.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
Jadi gue cara gue memandang sebuah subjek itu kalau gue nggak bisa, gue mendingan diem.
Jadi itu vaksinnya Surabaya dibawa ke Banyuwangi misalnya.
Coba dong ceritain ke kita gimana suka duka untuk berpuasa di sana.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
Karena nanti ini kan sama dengan First Travel pada waktu itu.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
Kabut asap terus terasa di mata dan di tenggorokan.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

Jadi mereka sudah bicara dengan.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
Yang mana lupa Sultan juga. Anjing.
Igede Nyoman Wiryadinata, Kartika Widowati, Karangasem, Bali.
Jadi kalau sudah seperti itu menurut saya siapa lagi yang toksik gitu kan? Apa terkait dengan perkataan Mbak Nana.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
Vanessa de Souza dari lembaga tersebut mengatakan.
Lebih moist dan lebih bercita rasa dalam artian gurih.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
Kalau misalnya dari Ima melihatnya bagaimana nih nantinya nextnya ke depannya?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
Itu dihitung betul ya, sedetail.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
Kalau sini ada bumbu merahnya, sama biasanya kalau lontong lembak itu pakai ayam kampung jago. Cukup enak rasanya. Terus juga terutama kalau dikasih sambelnya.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
Lewat Pisjen dan Pesantren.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
Dan proses pengambilan keputusan itu kan juga bukan sederhana.
Karena mengingat jumlah sasaran vaksinasinya itu kurang lebih 50 juta sasaran pertama.
Gimana ibu juga nggak bisa ngelarang gitu ya, ngelarang.
Gitu terkait sama nazar pemilu gitu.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
Jadi mereka juga frustasi sih sebagai orang China yang mereka harus kerja menghasilkan uang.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
Berikut ini Australia Explained akan memberikan wawasan mengenai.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
Oh enggak. Jadi sama Rico itu.
Karena salah satu bentuk perwujudan dukungan beliau.
Ini yang apa namanya sangat menarik sekali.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
Jadi minjam atau nyewa itu tidak dibolehkan lagi. Itu memang diterapkan mulai tahun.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
Lain yang lebih ngep. Perjalanan memasukkan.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
Kemudahan yang saya dapatkan itu lebih ke praktis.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

Dan seberapa kerinduan akan tanah air.
Lu kalau misalkan pernah nonton Tonight Show nih, gamesnya mirip-mirip ini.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
Kalau nggak salah ini kan skemanya juga Ponzi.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
Kalau AKA itu kan dikasih sama orang ya.
Saya menjadi tidak bisa berkata-kata untuk membayangkan apa yang kemungkinan menjadi worst case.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
Antara sebelum terawih di masjid atau setelah terawih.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

karena khususnya besar orang juga dapat muat dalam hal yang sama como tanpa tersaking pel savannahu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

Firwan memulai usaha kerupuk kulit pada 1990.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

apalagi indonesia dengan tiga ratus tujuh puluh lima juta penduduk ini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

penguncian wilayah atau lokasi di ibu kota beijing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
dan mereka juga mengatakan pemerintah yang menangani kekosongan yang sangat rendah yang terjadi secara nasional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
itu yang kami kerjakan di petani muda karen sejak dua ribu sembilan belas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

pria kelahiran singaraja dua puluh tujuh november seribu sembilan ratus empat puluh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

masing masing sumber itu mbak yang terjadi di jawa barat itu memang kawasan seismik aktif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

ketika kami berkumpul bersama di bawah pondok jerami kecil itu ibu jaseline berbagi kisahnya dengan kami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
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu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

oke perlu diketahui ini adalah qualification series lima ribu jadi artinya kalau anda menang anda dapat lima ribu poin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

nah selain menghilangkan kematian kita juga menghasilkan perbandingan satu banding satu ini dibalurkan ke telur bebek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
ini adalah perusahaan yang sangat penting ini adalah perusahaan yang sangat penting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
di sampingnya lester prosper gitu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
saya tidak bisa membayangkan ada satu ratus tiga puluh sembilan juta pengguna media sosial di indonesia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

Rumah sakit. Karena kan mereka mengampu rumah sakit yang lainnya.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

apalagi ada anthony bean yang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

tapi anker kan tidak ngeberatan berdesakan sampai dua ribu dua puluh lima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

agar kondisi protein tidak terlalu berkurang sidat digantung untuk menghilangkan lendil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

rencana tuhan adalah agar setiap orang dalam kehidupan tuhan akan mencari keuntungan dari tuhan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

And flee away from that. If you flee without wondering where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

yang menarik keduanya juga tengah bersaing untuk menjadi top scorer piala dunia dua dan dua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
Waktunya habis, kami persilakan Bapak Anies Baswedan untuk menanggapi jawaban dari Bapak Prabowo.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
jadi kalau di selandia baru menurut saya itu akan menjadi hal yang lebih baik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

ia bersyukur orang tua temannya dapat memberikan tempat tinggal namun masalahnya jauh lebih luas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
jadi sekali lagi anda memiliki dua bahan bahan asli langsung di belakangnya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

kita bakalan ngomongin tentang nasib energi indonesia di tahun dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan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
meskipun mungkin muslim itu minoritas ya di sana tapi secara keseluruhan tadi bu dewi sempat menyebutkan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

Yang berarti di dunia ini justru nggak bisa ngapa-ngapain. Oke, kalau ada apa namanya, pasukan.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

untuk kerupuk kulit kulit sapi yang telah dipilah ditaburi garam dan direndam sehingga terlihat lebih lembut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
umumnya biasa pakai kerupuk kalau disini pakai cheese stick atau stick keju nah disini juga ada kuning telur ayam yang diisikan untuk menambah rasa dari air rebusan weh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
sebelum hari ini saat australia ada mesyuarat kecemasan dari semua pengadilan eksekutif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
sabar ikhlas dan konsisten menjadi pedoman tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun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

jadi menampung air takutnya airnya masuk nanti akan berat nanti jatuh ke bawah seperti itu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

seperti yang sudah dialami adik adik pas gibraka dua ribu dua puluh tiga tiga ratus satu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
jokowi efek dalam pilpres dua ribu dua puluh empat memang terlihat sebelum pencoblosan berlangsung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
orang orang yang memiliki ptsd memiliki kecemasan bernafas yang tinggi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

dari dunia sepak bola tottenham hotspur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
atau pun tantangan teman teman atlet peselancar indonesia untuk berlagak di kruid pro dua ribu dua puluh dua ini
ada gak sih pak caleg yang sudah berhasil menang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
kepupuk juga kepupuk dengan daging saffron sangat terasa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
jadi pada tahun dua ribu dua puluh tiga empat puluh delapan orang mengatakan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

untuk kerupuk kulit kulit sapi yang telah dipilah ditaburi garam dan direndam sehingga terlihat lebih lembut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

dia nyoba balap terserah dia mau jadi pembalap atau enggak itu lihat nanti lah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

lalu kalau misalnya nanti diturunkan pak apakah itu bisa berpeluang untuk mengganggu stabilitas pangan kesediaan pangan di indonesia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

mereka tidak bisa mendengar satu sama lain di atas bunyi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

cara di mana komunitas tersebut tersebut tersebut tersebut tersebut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
siswa juga bisa belajar di kebun kebun yang diolah di kepala kepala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
satu juta sekarang udah satu juta enam belas ribu satu juta tiga puluh dua ribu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

daripada yang mati dalam perang vietnam selama dari pertama pertama pertama pertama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

kebetulan saya juga di samping jasa marga juga ketua asosiasi tol ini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
di kampung ini sudah ada bakpia itu dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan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

atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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
Overall, he's better. But I'm always gonna have the most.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
satu mangkuk sop buah dijual dua puluh ribu rupiah saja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
ketika kita ngomong buzzer maka kita bisa mengatakan bahwa ini adalah pembahasan publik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

atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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
Kepolisian mencatat pergerakan masyarakat di mudik Lebaran 2024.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
ini tidak harus masuk ke solo lagi karena joglo semar itu sebenarnya dari jogja bisa bawain langsung semarang ini tidak harus masuk ke solo lagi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

ya kalau misal kita gunakan logika itu sepertinya bisa ditemukan oleh pak luhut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
walaupun mereka beragama atau sosial atau kulturnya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
hal lain yang bagus tentang pelajaran adalah anda dapat bermain dengan orang lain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

seribu seribu nya harus diterima karena ini sedikit saja untuk memperbaiki hal ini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
Have the highest rough sleeping count in the state. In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
Domi di Jalan Imam Bonjol Bandung ini sudah buka sejak 19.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
selama momen mudik lebaran ini para calon penumpang pun bisa lebih bersantai tanpa harus kelelahan mengajak bermain anak anak yang terserang rasa bosan hingga menangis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

tapi waterfall lagi kemampuan untuk jika kita bisa menggelengari tengah setelah merumah dengan lembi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
dan juga dengan kekuatan letusan lebih dasar dari gunung gunung yang terdapat di indonesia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

nah abis itu dari sana baru akhirnya kepilih buat yang under delapan belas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

dan sekarang sudah ada dengan undang undang tiga belas dua ribu dua puluh dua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

mengonsumsi madu terlalu banyak dapat menimbulkan penyakit diabetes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

ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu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

penelitian tersebut menemukan bahwa mereka yang juga menerima terapi bcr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

A topic that really drives your decision moving forward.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

dalam jangka panjang cara yang kita lakukan untuk meningkatkan keuntungan adalah membangun lebih banyak rumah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
namun mahkamah konstitusi tetap mengabulkan uji materi nomor sembilan puluh tahun dua ribu dua puluh tiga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

total kasus positif covid sembilan belas sebanyak dua puluh tiga enam ratus tujuh puluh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
ada delaman menu yang bahannya jelas dan juga ada menu yang tidak terlalu terlalu terlalu terlalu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
mungkin kembali main ibl satu tahun atau dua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

organisasi first nation terkemuka yang memfasilitasi koneksi melalui pendalaman budaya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
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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

nah kalau cicilannya rp lima sembilan juta artinya si pekerja ini penghasilannya itu harus rp lima belas juta per bulan mas yuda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
dan ketika saya di publik saya bisa merasakan kelihatan dan senyum dan senyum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
dan nyebut merk dong biasa aja dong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
jadi tag nya yang akan ditempelkan di hiu paus yang diberi nama ayo siapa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

pada saat ini dari informasi yang kita miliki sekarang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

tapi apakah ada pernyataan atau menyampaikan langsung ke pemerintah indonesia terkait hal ini ibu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

Tadi Bang Reza kan udah ngasih tahu banyak banget insight yang menarik nih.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
saatnya menyebabkan swelter sitzt cl verl dua puluh sembilan dua puluh tiga dubbedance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
sehingga kalau untuk ketiga kita harus menerima harga yang relatif baik relatif tinggi yang sekarang ini terjadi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
mereka keluar dari tempat tempat sendiri mereka keluar dari tempat tempat sendiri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

kita bahas tadi di segmen berikutnya pak kita akan segera kembali sesaat lagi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

semua stand semua orang yang mau main di sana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
pada musim penjualan retail terbaru kami mendapatkan tujuh empat juta pasir di australia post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
di mana ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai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

tidak bisa atau secara psikologis tidak sih bisa jadi anak itu harus berpikir dengan baik dan tidak harus berpikir dengan salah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

untuk umur kokos sekarang kan dua puluh sembilan masih dibilang gol di indonesia kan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
kenapa mereka menyerang komunitas palestina di haifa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
Climate crisis to change because quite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

karena yang mungkin yang dilakukan di tingkat global ada yang bisa dilakukan di tingkat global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

penguncian wilayah atau lockdown di sejumlah lokasi di ibu kota beijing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

aneka sajian ini dibanderol mulai dari lima belas hingga dua puluh lima rupiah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
nggak mungkin langsung kayak setahun dua tahun bisa langsung gitu kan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
Yang sudah dijual turun-temurun sejak tahun 19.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

tapi grup utama orang yang terjadi dengan adik fentanyl adalah pengguna heroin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
bagi yang tidak suka santan disini ada juga soto betawi ini juga yang enak ya rasanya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
jadi emang waktu itu kita juga pengen ngincer yang kayak villa gitu yang kayak tim tim lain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
tujuh dalam bahasa jawa disebut pitu yang kemudian diartikan sebagai pituduh dan pitulunggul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

karena pneumonia bukan hanya menekan angka kesakitan dan kematian akibat pneumonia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

tanpa membeli lebih dari dua puluh lima dari budjet mereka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
keramahan penyambal brambang ini juga bisa dipakai untuk makanan pahit dan makanan pahit di sini ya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

misalkan biasanya normal diturunkan dulu tujuh puluh lima puluh dan sekarang bahkan sampai sepuluh saja gulanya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

kemudian transisi energi juga berarti menggunakan kendaraan listrik tanpa emisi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
anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau sms di nomor delapan ratus dua puluh satu seribu enam puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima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

untuk menghias skala masalah yang kita hadapi di pasar hantar di saat ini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

untuk spesies spesies ini yang biasanya terdapat di air yang lebih dalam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
bagaimana ojk meyakinkan bahwa para bank bank itu para penyedia jasa keuangan itu para penyedia jasa keuangan itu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
karena kita melakukan semua jenis hal seperti ikan makanan air daging semua pada hari yang sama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

bagaimana anda tahu menggunakan uang dan menggunakan uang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
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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
secara tradisional berbasis trauma atau terapi bicara bersamaan dengan perawatan tidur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

dan kami juga mengucapkan bahwa ketiga bakal calon presiden ganjar pranowo dan juga andis baswe dan sudah hadir di istana negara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
nah sebenarnya juga sebelumnya kita sambil mencari data data yang sangat berharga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
Make an effort, identify the state, maybe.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
misalnya untuk iritasi sangat berat dan bahkan juga merusak tubuh gitu ya tapi juga berbeda dengan zat asal yang tersebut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
We decided to ask Coach Rico to come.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
Jadi INM ini merupakan acara yang udah disiapkan sejauh hari mungkin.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
jadi hubungan ini benar benar berbeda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
Jadi kalau kita bergerak seperti sekarang, maka kita akan butuh 10 sampai 14 tahun baru bisa mencukupi dokter-dokter yang bekerja di puskesmas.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
And also will give a very good smell to the food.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
Tentu kita ingin juga tahu sejauh mana kebutuhan biaya timnas.
Nights a year and stuff like that. Ultimately, there's a place for short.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
Jadi kadang-kadang tuh terlalu pekat ya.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
Karena Sultan sering berada di luar kota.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
Di Bangka sendiri kalau kompetisi.
EBT ini senilai 19 triliun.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
Jadi untuk keadaan darurat bisa dipakai karena simulasi yang kami pakai ini adalah
E10 ini udah bersepakat untuk mengeluarkan lagi.
Terus tiktokan juga kan sama Abraham tuh.
Hiu paus hanya memakan zooplankton dan ikan ikan kecil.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
Karena ya mungkin karena grogi.
Jadi kita cukup diverse juga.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
delapan ratus dua puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima atau delapan ratus enam belas seribu satu ratus delapan puluh delapan tiga ratus dua untuk whatsapp dan telegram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

Kalau sus lembut ya, kita coba yang eclair sekarang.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
Jangankan kemudian JIS ini direnovasi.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
20% yang kembali. Hanya 20% yang kembali setelah berhasil. Iya, betul. Jadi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
Dalam pertemuan kami beberapa hari lalu dengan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
Jadi dalam hal ini bagaimana Anda menghormati mereka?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
Karena di Bakauheni ada pelabuhan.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
Nah, untuk lu yang kata lu tadi lu masih rookie.
Karena ya dari kondisi badan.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
Karena kan banyak penderita diabetes, apa aja nih, Bu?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
Jadi mereka nggak mondar mandir aja, tapi diatur kapan harus mengambil ore apa segala.
Karena dengan ada penyekatan ini mungkin bisa mengurangi angka dari COVID sendiri.
Minder ya menjadi seorang petani, tapi setelah itu, oh ternyata pertanian ini luas dan memiliki prospek untuk berkembang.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
Jadi jangan sampai ada misunderstanding ya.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
514 kabupaten rumah sakit RSUD di daerah harus bisa melakukan cath lab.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
Cuma boleh pakai HP doang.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
Dan beberapa waktu yang lalu itu polisi juga sudah menangkap tadi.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

Dan dimensi fungsionalnya itu kena dengan kelompok-kelompok yang memang sehari-hari sangat bergantung pada sosial media tersebut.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
Lapangan basket tuh banyak di sana.
One thing, it's a mix of things. So, for instance, the nature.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
Nah itu terus pas di saat itu pun lu sama Aspak langsung ditawarin.
Dr. Eleonora menyarankan kepada masyarakat.
Iya, Jan Misael, Jakun, Andika, Teddy, gitu-gitu.
Jadi menurut saya akan lebih baik kalau ini belum masuk dulu ya.
Itu disehatkan, ditingkatkan ya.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
Pak Ganjar Pranowo menanggapi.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
Nggak terlalu lama digoreng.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
Ku kan pergi dengan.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
Kalau ini kalau tampang wajah wah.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
Tentu saja merupakan kebutuhan ya, karena kan pasti kita akan makan bersama gitu, apalagi untuk yang rumahnya memang ada open house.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
Ya kan? Kalau beautifikasi ya udah Singaraja aja yang bagusin, yang gitu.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
Pasti pemain ntar akan nge-like lah atau.
Sukanya nggak tahu sih saya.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
tidak seperti kebanyakan nama masjid di indonesia yang menggunakan nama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
Ada Ali Rinenggo, ada Jajat Sudrajat.
Dan juga kita ada di bergerak di Lesser Sunda Seascape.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
awrindonesia@yahoo.co.id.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
And also remitting general interest charges.
Agar tak binasa. Bangun dan maju senantiasa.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
The kids learn as well as the parents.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
Iya, masih kedenger lah, masih kedenger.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
Jadi perlambatan paling tidak.
Kami sendiri dari P3 dan terutama saya sudah menghimbau kepada para pendukung, simpatisan dan kader kami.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
Jadi yang ada dari rumput Fatima itu kan uterotonika yang tidak jelas dosisnya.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
Praktek untuk mendapatkan surat izin mengemudi yang terbaru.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
Jadi misalkan kan udah ada hasil tuh dari IBL yang kemarin udah ada peringkat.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
Jadi SMP itu gue mulai gue, wah, ya udah punya Air Jordan itu kan.
Pemain asing juga, Chen. Bagus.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
Untuk mengatasi nyeri rematik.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
Jadi ibaratnya Presiden memfait accompli DPR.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
Di renov gitu kayak yang waktu di Semarang tuh.
Jadi di sini banyak sekali pagelaran budaya yang ditampilkan dari berbagai negara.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

Udah di kayak kita kedatangan pemain baru nih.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
Jadi di tes terlebih dahulu, kurang manis kah, atau terlalu manis, atau tehnya mau sedikit pekat dan segala macam.
Karena kalau kita harus jalan sendiri tuh kayaknya rasanya berat kalau sebagai perempuan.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
Jadi saya selama di PeaceGen memang merasa bahwa PeaceGen ini selain sebagai tempat bekerja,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
Lu juga tau ya Bowie di sebelum All Star break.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
Gak panik sih, panik nyelamatin sepatu doang. Oh iya, karena di bawah ya, bener-bener. Sayang deh. Senjata perangnya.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
Karena masalahnya bukan pada angka-angka.
Persen sekolah maksud saya, berdasarkan data dari Kemdikbud.
Bagi sedulur Sikep itu kan gegayuhan, cita-citanya.
Tak dapat ku membalas kasih-Mu.
Karena penggunaan obat tersebut masih relatif rendah dibandingkan dengan Amerika Serikat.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
Sampai tiba-tiba terjun motoinnya basket lagi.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
Jadi saya masuk itu pertama kali ya belum tahu kalau bakal ada peraturan.
Dan tentu karena kecepatannya itu dipaksakan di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
Jadi pada saat dia dapat penghasilan berapapun, itu dia memang sudah bisa menyisihkan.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
Ngerjainnya biar sama-sama enak lah gitu. Iya, biar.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
Gondang, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Karena kan kalau kamu menulis surat.
Ini akhirnya gue udah mentok nih. Apa
Ini kalau di Asian Games Hangzhou kemarin nomor spesialisasinya Mas Hera itu adalah 10 meter running target dan 10 meter running target mix.
Di sini juga ada makanan khas kota Solo.
So winter is coming, right? I guess so. Just be ready. It's okay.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
Backingan mereka nggak dihukum gitu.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
Dan akhirnya memilih menolak dan meminta kami membayar dengan pecahan rupiah lainnya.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
Jadi kalau misalnya tangan kita kurang bersih gitu pas lagi memegang kuenya.
Yang dapat kami persembahkan. Apabila Anda mempunyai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
Dan bukan legalisasi aset atau sertifikasi tanah.
Karena badan pangan itu ada anggaran subsidi distribusi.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
Joko Joko, terus dari Stapac kan Rizky Effendi gitu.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
Ini dicampur dengan terong yang kecil-kecil.
Gue basket pakai Air Jordan itu segala macem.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
Sama Pak Camat. Iya kan, akhirnya dia nelpon lah sama bapak saya kan.
Jadi bukan karena tadi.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
saya telah berbicara dengan pemain sekolah di kanada dan amerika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
Pelanggan Sudartati berasal dari berbagai kalangan.
Ini salah satu orang ini memang cukup berbahaya ya Bu kalau kita ngeliat dari game-gamenya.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
Tapi yang sebenarnya kita lakukan adalah menciptakan lebih banyak kekacauan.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
Jadi untuk yang menyerang secara vulgar gitu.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
Semacam kos-kosan tapi serasa satu kos disewa gitu lah.
Itu juga dari Kemenkes melaporkan semacam itu.
ia akan ditinggikan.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
Jadi kami mengantisipasi atau menangani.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
Dan pakai sambal kacang.
Tim Liputan CNN Indonesia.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
Wah, enak ini, serius. Yuk sarapan yuk, sarapan yuk. Ayo, ayo, ayo.
Karena ini merupakan kekayaan dari kita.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
Ini benar-benar antri apa gimana ya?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
Ini kita pengen ngomongin nanti di akhir sebenarnya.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
Jadi dan bulan April ini itu lebih tinggi dibanding April tahun lalu.
Dan ini juga melalui riset-riset dari partner kami disebutkan bahwa anak muda ini apa sih value nomor satunya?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
Jadi ini sangat menurut saya sih.
Dan juga ada kebijakan-kebijakan lain di tingkat desa maupun di tingkat kabupaten juga.
Jadi tidak ada supporter yang kecewa ya? Itu pemain ke-12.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
Gitu. Berapa sering Pak makan rawon di sini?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
Menurut editor in chief Auto Fagansah, Munawar Khalil, kebakaran pada kendaraan bermotor bisa terjadi karena dua hal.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
Like in my brain. I just wanted to do it. And then, so I didn't have a
Ke tempat yang tinggi itu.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
Yang kayak gitu sih. Iya, iya, iya, iya. Ini menarik sih. Eh gue juga sampai menariknya berapa kali gue bikin Instastory kayak nebak-nebak gitu ya. Ini kira-kira 12 pemain yang bakal dibawa ke SEA Games siapa gitu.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
Foto gue bagus paling satu, dua jelas lah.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
Diambil, kemudian dibersihkan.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
Kemudian hingga sampai terjadinya benturan.
Nedya kabangun pendhapa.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
Yang ikut pertandingan ini berarti udah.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
Kalau dia putus tuh putusnya begini. Masih nyambung? Masih.
Karena masih bisa 3x3 kali ya.
Jadi begitu kita masukin ya.
Ini kita mungkin ada beberapa hal yang sebenarnya penasaran bikin kita pengen tahu gitu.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
Karena Kristus pun telah menderita untuk kamu.
Dan inovasi di sektor teknologi informasi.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

Karena nantinya begitu lu udah fotoin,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
Dan dia berpikir sepanjang jalan, pasti dia sudah melakukan satu kesalahan.
Jadi mereka harus butuh sumber panas.
Dan ini kacang hijaunya sudah dicuci bersih banget ya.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
Berikut ini rangkuman yang disusun oleh Sam Dover dan Cheese Okusi.
Taunya malamnya bener-bener keterima kalau Abo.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
Heat exhaustion itu udah mulai tanda-tanda kompensasi tubuh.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
Sementara kobaran api mematikan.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
Dia ada tebing benerannya yang dibikin kayak nyatu sama venue-nya gitu. Jadi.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
Pada karakter toksik yang disampaikan Pak Luhut, tidak produktif, cenderung negatif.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
Jadi kalau di Selandia Baru menurut saya kasusnya sedikit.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
Ya, soalnya gue tiap hari ngeliatin instastorynya Coach Agung, ada lu, Agassi.
Emang akhirnya pas kayak udah kelas 3 gitu mungkin mikirnya emang enggak, soalnya apa ya? Gimana ya ngomongnya?
Bukan, itu Banhof kayaknya. Itu udah klub Bekasi. Iya, Banhof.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
Kepanggil lah 20 nama kan yang di ke Cirebon itu kan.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
Ada Pak Yai Said Aqil Siroj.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
We used to get seven trays of mail. Now we get one or two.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
Gue udah pernah ngolongin profesor loh istilahnya gitu loh. Untuk di dunia streetball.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
Sepadan itu artinya yang tentu sesuai ya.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

Karena ada orang kayaknya lebih ke apa ya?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
Oh, ada nge-proof malah ada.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
Makanya gue lihat di situ dia adalah apa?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
Ragi, tidak ada telur, butter, mentega, minyak atau segala.
Salah kan gue ngundangnya. Iya kan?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
Oke. Ini setuju atau nggak setuju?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
Karena kalau mixed double itu cut-nya lebih tinggi karena draw-nya lebih kecil.
Karena produktivitas itu akan berbanding lurus dengan kesejahteraan petani, peternak, dan nelayan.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
Kucing-kucingan ya. Betul. Akhirnya kan sekarang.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
Dan upah yang diterima penenun adalah karena penenun tidak memiliki jaringan pembeli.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
There'll be 30, 40 people at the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
Jadi memang restrukturisasi ini mohon dimaklumi nanti ya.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
Jadi 6 bulan investasi 25 sampai 35 juta itu balik modal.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
Dan juga di demo juga di kalangan buruh.
Kalau pas seri Jakarta doang nonton gitu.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
Jadi opsi opsi semacam ini mungkin saja nanti dikemukakan sebagai bagian ya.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
Al Zaitun untuk diperiksa misalnya terkait dengan pengelolaan dana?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
Sekali ngelempar dari ini kan ada CentOS dulu ya, dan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
Jadi ini kami selalu mensimulasikan nanti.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
pendiri restostik diekak menjadi peduli di nasi gila untuk memperoleh makanan yang disajikan dengan cita rasa dosantara salah satunya yaitu nasi gila us beef sirloin menu ini merupakan perpaduan steak dengan nasi gila lengkap dengan lauk paupnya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

itu mencapai empat puluh keuntungan rumah rumah yang dikumpulkan ke renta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
haluskan harga obat obatan untuk enam juta orang australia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

tepung episode ini sudah mirip sama dijebusan ec recipe dari pdfk kalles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

jadi bukan untuk tujuan penggerak atau mobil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

untuk segera sms atau telepon ke nomor awr di delapan ratus dua puluh satu seribu enam puluh satu seribu lima ratus sembilan puluh lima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
ini sudah bukan berhasil take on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
saya menonton basketball dan saya bilang oh saya benar benar ingin bermain basketball di sekolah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
ada tempat yang banyak perjalanan antara australia dan negara negara itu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

ini adalah raket perlindungan bagi negara negara dan potensialnya penyelidikan di pemerintah kebalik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
kita sampaikan bahwa sesuai amanat rpjmn dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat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

pria yang lahir pada dua puluh delapan februari seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh ini memiliki misi mulia untuk membawa perdamaian pada lingkungan sekitar kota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

Ke Borobudur. Gila, sumpah. It was like we didn't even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

untuk contohnya kita harus memilih makanan yang tepat dengan gizi dan nutrisi yang diperlukan oleh tubuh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

beban yang tidak harusnya ditanggung oleh negara harus ditanggung negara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

Oke, selamat malam ya Bu ya. Berarti belum sahur Bu ya ketika Indonesia lagi sahur nih sekarang?
Menjadi lokasi sidang Mario Dandy yang dilakukan selama hampir 7 bulan. Dan hari ini, Kamis.
Kosong yang sudah diberikan isian digeprek menggunakan panini grill panas.
Dan kalau sudah bersih, sudah clear semua, rasanya cenderung manis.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
Jadi makanya gue berharap dengan adanya kita punya organisasi komisi ini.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
Apa tuh gara-gara udah lulus kuliah di Satya Wacana atau gimana waktu itu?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
Karena empat partai di koalisinya Pak Prabowo tampaknya solid-solid aja.
Dan juga SDM, peningkatan kualitas dokternya, teknologi, pembiayaan, dan lain sebagainya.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

Karena yang paling dekat dengan kita kan peristiwanya ada di Sumedang.
Dan kayaknya juga sebenarnya karena tertutup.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
Karena segala dampak baik dan buruk dari makanan.
Ibrani. Iya, memang ada.
Maka saudara tidak akan tenggelam dalam kesedihan.
Middle-nya six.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
Emang lu waktu itu nanyain nggak kenapa nggak boleh main 100% beasiswa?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
Dan beberapa media menanyakan kepada saya tentang bagaimana kondisi di provinsi tersebut.
sumit semua sama mereka apakah sebenarnya kebutuhan itu benar benar ber condiciones toh
Karena kan mobil-mobil gede. Kecuali kalau yang umur-umur 12 tahun gitu kan harus ikutnya go-kart gitu karena kecil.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
Nah, soal ibadah bersama begitu misalkan di masjid untuk sholat tarawih dan sholat-sholat lainnya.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
Tidak menyalahi aturan atau menyalahi aturan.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
Jadi kendor ya. Jadi kita
Jadi kritik Cak Imin itu menurut saya wajar sih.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
Udah mulai mulai ada yang ngapres dong pasti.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
Karena kan kita juga menggabungkannya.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
Karena tiap tahun juga akan mengalami hal yang seperti itu.
Jadi nggak tahu senior, nggak tahu rookie nih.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
Terus akhirnya gue beli lensa fix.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
Bahwa thrust lever yang kanan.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
Jadi ini juga menjadi catatan buat kita bersama-sama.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
Because we know that the weather we're dealing with is becoming increasingly uncertain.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
Gombong, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, mengendarai sepeda ontel seorang diri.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
Enggak, 2000 miliar, bukan berapa M, berapa ribu M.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
Jadi kami bisa bertani tidak hanya mengandalkan musim, tetapi sepanjang tahun kami bisa melakukan aktivitas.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
Jadi nanti baru di konsumen pada datang.
Jadi ini yang sebetulnya kita ingin dorong teman-teman, sekali lagi teman-teman logistik.
Di mana pemerintah diminta lagi untuk menambah porsi APBN-nya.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
Dan turut tepatnya turun di depan pintu Bali yang ada di depan lokasi Istana Negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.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
Dan kemudian yang paling seger nih ada es campur nih.
BCA, BRI, Mandiri, BBNI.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
Strategy that would address this very significant.
Ikut dbl juga ya.
Yang gue tahu sih ada Andrew Wiggins itu. Iya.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
Karena Biak tidak memiliki tempat pengemasan ikan beku.
Tapi juga boncos di waktu, di ongkos transport.
Tapi kalau secara team play kayak gini, apalagi banyak superstarnya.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
Jadi itu tidak bisa diolah menjadi medis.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
Sehingga ya kalau pindah ya udah tinggal pindah aja gitu loh.
Tapi belum tentu semua orang atau kayak orang-orang di sini tuh ngerti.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
Kalau saya sih Elkan Baggott no debat, kasih semangat terus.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
Pasien apa orang dengan heat stroke ya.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
Ada yang pedas kan, ada yang manis gitu, yang gurih. Nu jange itu nu mana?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
Kasihnya, bersorak puji Dia. Yesus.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
Jadi memang diinginkan seperti itu.
Melihat sunset dari balik pulau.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
Bener, soalnya nama lu sebenarnya kalau di Bandung sih udah cukup harum ya Tan.
Jadi lebih berkurang. Jadi tergantung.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

Cowok kalau dikalahin sama cewek malu gak sih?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
Dan sangat berharap sebuah kesembuhan dari David itu sendiri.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
I thought, wow, that is such a kind of hopeful vision for the future.
Aku di sini kebetulan lagi menempuh master degree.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
Oh Tuhan, dengarkan doaku kepada yang ku panjatkan untukmu.
Dan bisa dinikmati untuk 4 orang.
Kemarin bikin lelang juga kan terakhir ya?
Karena memang aksesnya semudah itu secara langsung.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
Yang tadi isu utamanya memang soal pencalonan Gibran, soal keterlibatan presiden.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
Jadi kalau kalian emang suka di basket, mau menekuni itu ya kenapa enggak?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

bagaimana kita kan memang cita citanya untuk perdamaian berkontribusi terhadap ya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
If I decide to stay here, in my mind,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
Karena kita munculnya adalah di Twitter.
Jadi ya cocok-cocokan aja sebenarnya.
Dan tidak ada keributan selanjutnya, apalagi sudah diputuskan oleh MK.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
Apa, ayo Mas main ya, aku ajakin main juga. Gitu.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
Karena kan wahananya banyak, di sini banyak tempatnya, banyak buat foto-foto juga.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
Karena nasi gila itu kan kayak street food ya sebenarnya gitu.
Jadi mereka mendengarkan kata Indonesia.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
Fernando di Wiagung Yuldiarto, Jombang, Jawa Timur.
Jadi Brilliant itu Learning Management System, LMS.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
105 artinya 105 peserta.
Duduk di bench gitu dari zaman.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
Karena kan kadang di konservasi itu juga ada ketertarikan itu kan terbatas juga ya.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
Tetapi lagi-lagi di sana disebutkan diatur dengan PP gitu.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
Dan juga penjelasan tentang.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
Bukan per pieces tapi gelondongan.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
Si Vincent waktu itu juga pas lagi si Reja sama si Vildan ngomong mah nyunda pisan ya Cen ya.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
Alamat email awrindonesia@yahoo.co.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
And that is fresh food, fresh seafood, light eating, everything natural, everything native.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
Deep, and to me these are like my ancestors. I've never experienced a live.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
Mudah-mudahan ini bisa introspeksi lagi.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
Jadi banyak sekali hal yang kita bisa simplify, yang bisa kita hemat dengan menggunakan smart farming.
Karena kan di situ ada CCTV, samping gang itu ada CCTV, rumah itu, satu rumah itu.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
Karena ini ongkos-ongkos yang kita harus lakukan untuk membawa tim.
Gue langsung gila nih sekolah atau apaan nih basket mulu.
Udah multiple rings lah kalau kata Kobe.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
Dan rekan-rekan paranormal lain untuk mencari petunjuk dan ketenangan jiwa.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
Kinabalu, lalu Oliver Hilnoy di Kota Belud,
Saya sukses di usia muda, ngaten keinginannya dia begitu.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
Karena banyak universitas kecil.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
apalagi penggunaannya penggunaannya itu kan sekitar dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh dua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
Ini Bu, vaksinasi untuk teman-teman WNI di sana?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

Jadi rumah produksi Aleta dan Kinar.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
Dan perkembangan teknologi kedokteran ini mesti diadaptasi oleh tenaga-tenaga dokter yang spesialis dan subspesialis tadi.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
Studi atau uji klinik maupun implementasi yang sudah dilakukan oleh banyak negara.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
Dan hari ini kita mendapatkan informasi secara langsung dari Bapak Presiden bahwa vaksinasi kepada anak-anak usia di bawah 12 sampai dengan 17 tahun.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
Makanya saya langsung lompat daripada salah semuanya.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
Dan laporan diterima kemudian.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
Bajunya oranye dianggap The Jackmania.
Jadi kapan gue harus mencet shutter itu udah ada gambaran lah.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
Dan gue udah bawa kamera dengan lensa telenya gitu kan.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
Jadi dan pelatihnya juga menurut gue tuh cocok banget buat pemain-pemain muda gitu.
Berarti sampai sekarang Kak Teki berterima kasih dong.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
Dan sudah tidak terhitung berapa banyak motor yang sudah jadi korbannya.
Karena ATO berupaya mengembalikan uang yang terutang kepada mereka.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
Jadi batik Serasan ini memiliki kekhasan sendiri karena kami menggunakan kombinasi di mana batik dan juga songket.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
Di nggak tahu hari Jumat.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
Karena fungsi penciuman itu akan berkaitan juga dengan masalah mood, temperamen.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
Seperti apa yang dicatat dalam Wahyu pasal 22 tadi, ayat yang ketiga.
Di apa namanya sempet di Pasar Kembang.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

Kalau seandainya ibu udah mapan, nggak mungkin orang tua harus jalan terus cari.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
Waktunya. Dan iya, memang benar saat saya sedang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
Roman dan pengamat politik dari Terima kasih Mbak Nana, Bung Mas Umam, makasih ya. Bapak-bapak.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
Dan untuk membahasnya bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom sudah ada Direktur Program Synchronize Fest Rizky Aulia atau Kiki Ucup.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
Sekarang sudah ada beberapa depresinya berat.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
Dan 3T-nya betul. Kemarin rapat dengan Presiden juga diminta itu.
Jadi kita ingin mengembangkan bersama-sama science based management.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
Dan biasanya umumnya sekitar 50% dari sampai 60% dari kebutuhan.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
Karena semua harus diaudit oleh BPKP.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
Performance Koko kan kelihatan juga di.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
Bisa aja bisa ada kasih job gitu kan, segala macam.
Yang kedua, hard infrastructure-nya.
Masyarakat ya. Ini bagaimana ke depan ya, sustainable atau cara ininya lah dari tadi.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
Tadi tapi menarik nama Dian Sastro itu.
Jadi titik terpanasnya. Rentetan ribuan serangan udara pun saling berbalas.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
Itu Sayangnya karena saya kaget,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
Tapi kalau sekolah, kalau kuliah di bahasa Indonesia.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
Maka pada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

I went to a very small Christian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

Itu akan menggambarkan itulah watak politik bangsa Indonesia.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
Ya udah lawan aja lah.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
Dan inflasi beras di Indonesia di Juli kemarin memang benar 6,4%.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
Jadi kita nggak ada mentarifkan mahar seperti berapa dan apa nanti tidak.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

Ms Corrie memiliki kenangan keluarga.
Jadi mereka mungkin harus bisa nyampe kan. Kalau misalnya 12 tahun kayak gue kan nggak nyampe sama pedalnya.
Karena kini sudah banyak beragam peralatan golf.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
ketika kita berbohong sebenarnya kita tertipu untuk berpikir bahwa itu membuat kita keluar dari situasi sulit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
Gitu skalanya ada yang A, A ya A min, B plus.
Ya, selesaikan. Kenapa sih mesti ribut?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
Dari Jabodetabek itu ke arah Trans Jawa 52%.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
Demikian dikatakan oleh Douglas.
Dan benar, saya datang sekitar jam 8 pagi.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
Namanya adalah Kementerian ESDM gitu ya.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
Karena dari awal hingga akhir sampai hari ini pun kami bisa bertahan.
Iya, Bram, Derek, Pras sama Arki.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
Kita persilakan masing-masing pasangan capres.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
Yang saya hormati Pak Irjen Pol Pak Dedi Prasetya beserta jajaran.
Gue sempat jadi sales.
Dan saya berharap ya itu dia, pengurus dan segala macam harus lebih apa ya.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
Dengan penelitian itu lebih banyak pembakaran lemak saat kita melakukan olahraga dalam perut kosong. Memang seperti
Jadi pola itu saya kira, saya yakin nanti Pak
The cash, they can figure it out how to spend the money, but with the card, they're not sure whether they can use it or not. Like in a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
Ya, jadi pertanyaannya bagaimana, Tiffany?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
Ya, set sampai kaku ini.
Ada penyakit kanker yang harus diamputasi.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
Drive the cost of living pressures.
Karena memang tugas Bapak Ibu semuanya adalah itu, kalau rusak.
Jadi kayak setiap pertandingan tuh kayak bener bener kita difokusin, udah fokus game ini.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
Kemudian masalah kebiasaan masyarakat berobat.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
Jadi Denmark ini melakukan kebijakan lockdown sejak dari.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
Dan secara pribadi dibutuhkan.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
Hopefully, I'm lucky coach because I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
For your info pemirsa, tikus peliharaan dapat hidup hingga 4 tahun dengan perawatan yang tepat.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
Dan presiden menolak juga sudah pernah ada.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
Terus yang kedua, kalau kita lihat kan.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
Karena PPKM juga perekonomian kan juga semakin turun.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
Gue kalau beli tiket VIP lu, boleh nggak moto dari bangku penonton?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
Dan pada Yaumul Quds atau serangan pada akhir Ramadan di Masjidil Aqsa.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
Sebuah masjid kokoh berlantai tiga yang berada di dalam dusun menggambarkan bahwa dusun ini adalah dusun dengan mayoritas umat Islam.
Dengan bahan bahan alami seperti daun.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

Tapi yang lebih penting bagi kami ke depannya adalah dengan hadirnya NGO NGO.
Menggunakan kesempatan Jumat terakhir di bulan Ramadan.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
Been waiting on that baby, man.
Bener bener gila banget sih squadnya, bu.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
Konsep realistik dan futuristiknya itu bikin.
Di SM sama timnasnya juga ya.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
Orangnya tuh satu baik, terus kayak take care kita lah, misalnya kayak junior-junior, kayak ngasih tahu banyak hal mau di luar basket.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
Dan juga lebih cepat hasilnya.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
Ya nggak tahu, namanya suka ya, kan kita nggak bisa ini.
Karena kita kan rata-rata bangun stadion di daerah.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
Jadi berkesan banget pastinya buat karir basket aku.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
Oh iya, terus kalau belok kanan, cari kanan gini, kiri gini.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
With saltbush or your chicken or your turkey using Geraldton wax. The Geraldton wax has that beautiful citrus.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
Bikin 2007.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
Cash, they insist on a credit card or debit card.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
Sementara Brisbane dan Perth adalah satu-satunya negara bagian yang melaporkan adanya arus masuk ke kota. Para ahli mengatakan meskipun COVID adalah katalis utama, standar hidup yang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
Dan kekurangan jumlah penumpang yang berimbas pada penurunan jumlah pendapatan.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
Jadi kalau digunakan mekanisme yang biasa, menunggu DPR bersidang lagi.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
Dan yang terpenting adalah diterima oleh otoritas dan masyarakat setempat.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
Kan tadi dibebanin.
Dengan berat hati saya harus bilang bahwasannya kemarin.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
Dan itu mulai dari tukang ojol, Mbak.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
Dan membutuhkan cahaya seperti membaca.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
Sekali kalinya tuh Sultan udah kelas 3 kalo gak salah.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
Dan juga memandang wajahnya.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
Gimana Wi waktu pertama, hari-hari pertama pasangan sama Cibutet itu?
Jadi Undang-Undang tahun 2009 nomor 22 tentang angkutan umum.
Nanti saya dari belakang juga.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
Karena waktu zaman SMA itu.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
Diego Basro, Roboko Sartoyo, Yoga Aris Pratama, Bandar Lampung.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
Dan dua kementerian ini yang kita siapkan hari ini untuk jadi contoh.
Dan kesehatan harus diperhatikan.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
Dan menyakiti diri seperti itu atau hingga bunuh diri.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
Sedemikian rupa dan timnas kita walaupun gagal ke Olimpiade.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
Jadi sekarang sudah mulai new normal, sudah seperti biasa.
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Garut, Jawa Barat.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
Udah lumayan gede kalau udah mau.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
Biasanya begini-begini yang lebih bahaya, ya kan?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
Dan memberikan sentuhan warisan budaya pada masakan Anda.
Dan dimandiin sambil menunggu waktu mereka berprofesi lagi sebagai kuda tunggang ataupun kuda delman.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
Contohnya Kepri, ya, Kepulauan Riau dan Jawa Tengah.
Jadi kan ini kesannya kan main-main jadinya gitu.
Music or jazz or rock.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
Gue waktu, gue waktu, sampai akhirnya 2008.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
Dan sekarang saat semburan peluru yang terus-menerus, artinya hanya satu hal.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
Antar pelajar atau yang umu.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
Keep trying to keep them out.
Karena kan itu kan eritema atau kemerahan ya.
Tapi sempet ke Hasut nggak sih Kak untuk nonton langsung semua?
Nama Bapak Majalahnya bilang aja majalahnya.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
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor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
Baik, hadirin sekalian. Belum ada rencana pemerintah melakukan. Nah, tapi pemerintah juga sekarang sedang menjaga keuangan negara. Nah, Indonesia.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
Jadi di sini tuh belajar juga yang namanya berpikir logis gitu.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
Dan sebagainya itu makan bakso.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
Jadi kita tiap ke mana pun kita harus scan barcode itu dan kita bisa ketahuan kita udah ke mana aja nih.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
Jadi ketersediaan itu hari ini nomor satu.
Itulah kita harapkan inflasi kita akan terkendali dengan baik dan pelan-pelan akan turun-turun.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

Karena kamera Etle menggunakan dua cara dalam upaya untuk mengenal kendaraan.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
Eksplorasi dunia lebih jauh gitu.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
Setelah terjadi penamparan ikan paus di Toby Inlet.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

Dan kemudian ditambah juga dengan adanya penugasan-penugasan.
Dan itu dapat kita fahami ya dari bagaimana Pak Prabowo bergabung dengan Pak Jokowi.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
Appreciate it kan. Kita menghormati itu memang benar gitu. Itu yang ada dalam APBN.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
Raymond Sebastian, Raymond Putra. Raymond.
Dan dimanfaatkan kembali sebagai jaringan listrik.
Karena waktu itu dikalahkan sama Octopus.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
Dan suami istri ini kembali hadir mendengarkan vonis hakim.
Nyari parkir susah.
Programnya dengan MBKM dan bisa dikonversi kegiatannya di DOKU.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
Adalah 5, 10 gitu ikan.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
Dan tentu respon kami adalah aksi besar-besaran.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
Jadi kalau Bapak sekarang pulang saja karena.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
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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
Nah, masaknya dari jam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
Ya, karena kita ada beberapa sponsor gitu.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
Mendedikasikan bulu tangkis di sini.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
Jadi akhirnya apa yang udah dibakar langsung dibayar lunas dan akhirnya nggak akan jadi kurus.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
Makanya kita terus sampaikan bahwa deep web dan dark web ini kan kita analogikan sebagai pasar gelap di dunia nyata.
Perbedaan dan posisi thrust lever ini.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
Melakukan kekerasan, yang satu menerima perilaku kekerasan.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
ternyata cocok bagi selera lidah indonesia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

Kita ketemu nih para siapa ya, iya, teman-teman kita yang juga alhamdulillah dapat kesempatan kuliah lagi dan dengar mereka itu. Awardee ya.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
Dan yang dimaksud oleh DPR atau RUU ini adalah sosial media.
Lalu beras beras ini didapatkan dari impor pastinya ya Pak.
Jadi ya harusnya memang disebut ya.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
Jadi mereka sekarang memilih pakai motor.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
Dan ini tentu langkah-langkah seperti ini sudah kami ingatkan kepada pemerintah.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
Kapan? Jawa Timur ini Suara NU ya. Nantinya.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
Karena memang ini drive thru ini kan memang hanya di Surabaya ya, BI Surabaya, BI Jawa Timur.
Tapi teman-teman mama tuh sering ngajak nonton basket kan NBL.
Dan menyebabkan banyak orang tidak mampu membeli rumah seperti dahulu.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
Karena korban tadi menyebutkan bahwa dia merasa nggak bersalah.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
Karena dia teladan buat anggotanya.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
Perlu biaya cukup besar untuk timnasnya.
Dan pada beberapa survei itu yang bisa berpindah atau swing voter 40%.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
Banyak itunya Pak, sambal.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
Karena ya gue coba ID media kayaknya nggak ada yang tembus, gue bilang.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
Iya. Enggak, dari 2015.
Kita mau banding, komdingnya belum ada, ya kan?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
Karena itu menciptakan potensi atau celah-celah korupsi yang justru bukan hanya individu itu yang terkena dampaknya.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
Karena kalau root cause ini, akar masalah, tidak diselesaikan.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
Jadi ya udah jadi nyari Pras gitu.
Otomatis kan ya mereka demen gitu sama tim ini gitu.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

Dibiayai oleh pemerintah daerah.
Dibuka bak toko kelontong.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
Karena kalau dari materi ya mungkin ini kecil banget gitu.
Dan kondisi lautnya dan kondisi teluk ini cukup aman untuk mereka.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
Dari shampoo, hair tonic, hingga hair serum.
saya harap besok pagi dan kemudian kita akan membawanya kepada publik juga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
Dengan THR yang memang kita miliki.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
Marijuana ini kan nama internasionalnya ganja.
Ada lagi yang nama-nama yang selain Dian Sastro yang mengejutkan gitu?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

Bandung, sekarang di Jakarta, lagi di Mahaka juga. Vincent juga lagi sibuk dengan kantornya masing-masing ya.
Jadi R untuk rest atau dalam bahasa Indonesia adalah istirahat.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
Perdana Menteri Swedia Ulf Kristersson mengatakan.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
Jadi kan sudah banyak kan ada festival Indonesia.
Bahwa ke-12 pintu gerbang itu terbuat dari apa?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
Ya sayang aja si Robi itu ditarik kayak di ini.
Nah, kenapa menurut saya tadi bisa dilakukan dengan mudah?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
People, teachers are perceptive, but
Jadi untuk warga Indonesia semuanya aman dan kita tidak yang atau gimana-gimana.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
Perlindungan data pribadi begitu. Bagaimana Anda menilai?
Tidak habis.
Awal-awal tuh pakai 600D.
Nggak wawancara katanya. Akhirnya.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
Di mana setiap orang dapat melakukan transaksi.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
Lah, mau bagaimana lagi, Teh? Iya, posisinya rendah banget. Insya Allah, Allah paham dan maafin aye. Allah pan maha pengampun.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
Dan memilih motor incaran yang tepat.
Pokoknya banyak yang udah dilewatin di sini kayak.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
rencana tuhan adalah agar setiap orang dalam kehidupan tuhan akan mencari keuntungan dari tuhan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
Tadi yang dicita-citakan oleh Cak Lontong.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
Karena di sini makanan Azerbaijan misalnya tidak ada bumbu-bumbu yang rahasia atau spesial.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
Mau serius basket aja. Untuk serius di basket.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
Jadi kan dan kemarin juga kita ngirimin juga ada satu perempuan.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
Bisa alokasi APBN kita? Berat nggak beban APBN kita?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
Dan Mario Dendi wajib membayar restitusi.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
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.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
Jadi sekali lagi evakuasi sudah bisa dilakukan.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
Karena terisi dengan benda-benda yang menceritakan kehidupan serta sejarah penghuninya.
Metik datang, Ya, kita amankan, kita geledah, kita interogasi. Iya, kemarin ya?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
Major. Jadi ini ada enam kota yang biasanya kalau orang betul-betul marathoner profesional itu.
Beberapa kontennya diunggah tanpa persetujuan orang yang di-prank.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
Tidak boleh kita meninggalkan pertanian karena hampir semua kegiatan, bahkan PDB kita di Bali 75% dari pertanian.
Ya, saya mau nanya ke Mas Viva, Bang Rey.
Yang dituju untuk dilawan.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
Jadi kalau njalai sini ini loh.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
Jadi kalau disesat-sesatkan begitu, punya hak apa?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
Karena apa? Kombinasi antara trek aspal dengan tanah. Gitu.
Atau adiksi game, kemudian mereka mengalami gangguan jiwa.
So often we're seeing lots of different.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
Golden State yang di trade sama Golden State gue lupa sama siapa aja, Bo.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
Cak Imin nyebut Najwa Shihab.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
Akhirnya anak cucu kita tidak bisa menikmati sektor pertanian karena tanahnya rusak, iklimnya rusak, cuacanya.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
Jadi di satu pod gitu ya, atau di suatu kumpulan, kumpulan ya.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
Jadi menurut, tapi mereka bukan yang kecil-kecil gitu gitu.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
Pada segmen Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke Kampung Sosrowijayan, khususnya Sosrowijayan Wetan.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
Jadi akan ada rangkaian acara lagi sampai nanti tanggal 23 Agustus mendatang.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

Ini tenaga kesehatan, fasilitas pelayanan kesehatan bisa melaporkan segera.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
Dan mungkin akan lebih larut lagi nanti di bulan April gitu, Mas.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
Namanya dimunculkan ya, dipublikasikan, dikampanyekan ya, supaya semakin banyak orang bisa datang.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
kalau asumsi kami sekitar tanggal dua puluh dua dua puluh tiga dua puluh empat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
Karena kan satu-satunya solusi hanya itu aja ya.
Awas Pak, puter Pak, ketabrak. Iya. Ah. Pinter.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
Nah, jadi tipsnya adalah stop pembelian utang-utang yang memang sifatnya konsumtif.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
Dan yang ketiga adalah para konsumen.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
Di situ juga dari papa juga udahlah ke Unpad aja perikanan, pokoknya fakultas kelautan lah, fakultas kelautan perikanan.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
Saling menghormatin lah satu sama lain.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
Baksonya tuh full daging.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
Jadi pas online learning mulai, saya sama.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
Ya, pagi-pagi ini saya tertarik pengen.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
Udah ngeluarin surat edaran gitu kan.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
Of the world that have winters, and people do go through winters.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
Jadi banyak orang Ukraina yang punya keluarga.
Kompres pakai tea bag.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
Jadi dulu itu waktu SMP itu emang Hmm.
Main di IBL ya? Di IBL sih selain itu Sultan juga prefer ke ini, jarak. Jarak. Oh, jarak. Jarak. Aduh. Jarak. Aduh, kok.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
Ratna Sintia Dewi, Prakirawan B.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
Dan gratis bagi semua bayi yang baru lahir sejak tahun 19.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
Ilyas, kita nggak pernah bawa-bawa PBNU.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
Di setiap-tiap kotanya. Betul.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
Dan UAGY Multiculturalism Award pada tahun 2008.
Ku kan pergi bersama Dia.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
terima kasih kepada anda yang tetap menonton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
Issues as well. Maybe they're not hearing that signal bouncing off the coastline correctly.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
Al-Quran tersebut ditulis oleh seorang ulama bernama Kiai Haji Abdul Rahim.
Bisa nggak ya sebenarnya foto di situ gitu kan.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
Tapi apa namanya SDM juga kita masih lemah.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
Ya itu Abah mikirin rumah, gimana bayar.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
Dia bilang gini dia, VAR, VAR. Kamera kan banyak banget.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
Kemarin yang dikirim ke Taiwan, kemarin yang didatangi dari Taiwan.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
Udah ada tawaran lama tuh berarti kalau atau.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
Atau Aku kayaknya cocoknya yang rada stiff deh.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
Karena ya sama aja kayak lu nggak menghargai si pembuat dan orang yang terlibat di dalam proses pembuatannya itu. Mhm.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
Jadi kalau kita lihat bahwa pada saat ini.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
Jadi dari awal sebenarnya dari sisi keamanan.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
Dan ini kalau untuk orang-orang yang punya masalah di pinggang misalnya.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
Ya udah, oke kita datang lah ke sana kan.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
Serius, harusnya dia nggak bisa bercanda sedikit pun gitu.
Gue belum pernah, gue pernah coba nanya cuman belum disetujuin lah gitu.
Maksudnya jadi mereka saling berkunjung itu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
Wa minha nukhrijukum taratan ukhra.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
Semua. Sementara Aringga Sirila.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
Efesus 2 ayat 8 dan 9 menuliskan, sebab karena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
Jadi mereka seperti orang yang tertindas, tapi harus berjuang melawan mungkin tirani kali bahasa kasarnya gitu ya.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
Dan kalau tidak salah kakak saya sampai hari ini ijazahnya tidak pernah diambil juga.
Rasa harmonis yang terbangun sejak dulu hingga kini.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
Bahkan jika ditotal, angkanya mencapai 5.000 paket lapis legit per bulan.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
Jika pun laut penuh tinta dan langit menjadi kertas, rumput-rumput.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
Karena memang pendapatan dan penghasilan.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
Hanya Dia satu-satunya.
Jadi apa yang betul-betul bisa berarti dan langsung mereka dapat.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
Jadi ya kita nggak ragu deh buat nitip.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
Dan berlari lalu menendang kepala Chris.
Ya, tolonglah perhatikan kami karena kami dalam hal ini adalah terkena bencana dan tidak panen.
Dan itu akan menimbulkan penyakit.
Dan itu adalah form lari yang benar sehingga resiko cederanya itu lebih kecil gitu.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
Penyelamatan sepak bola Indonesia kayaknya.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

The really differential treatment.
Jadi ada yang terus kita pakai pewarnaan sintetis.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

Jadi kalau secara komersil tentu sepanjang kami mendapatkan bahan baku yang cukup kompetitif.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
Jadi sudah ada penelitian mendalam soal ganja yang ada di Indonesia, begitu ya Pak ya?
Karena terpaparnya anak anak muda dengan informasi yang homogen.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
Dan mendapati mereka berlaku demikian, maka berbahagialah mereka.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
PON udah, SEA Games udah, Asian Games udah, apalagi mimpinya? Olimpik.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
Nah, apes-apes menurut saya untuk jenis yang pertama ini.
Itu udah terjadi sih, it's happening, bukan jadi wacana lagi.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
Jadi insya Allah 19 Juni kita bisa punya pertandingan kelas dunia ada di Indonesia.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
Hanya jargon dan mimpi saja gitu kan ya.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
Maupun di luar negeri seperti di Jepang kemarin begitu ya dia ya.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
Iya, belum sepatu nembak 6 juta lah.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
Lumayan pagi-pagi udah kenyang, Pak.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
Kursi yang akan didudukin. Kursi yang kita dudukan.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
Dan berjarak 6 meter dari as rel atau disebut sebagai row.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
Karena ini untuk menghindari cedera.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
Dan saat ini proses rekapitulasi penghitungan suara itu belum selesai. Sebagian masih ada di tingkat kecamatan, PPK, dan di tingkat kabupaten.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
Dan udah menyebabkan banyak krisis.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
Karena event yang gue jalanin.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
Dan terkait dengan pemilihan Presiden Amerika Serikat pada 2024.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
Daripada dua platform ini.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
Doli ini dibawa oleh seseorang bernama Dolira Adfonso Cavit pada tahun 19.
Jadi setiap pagi kita rendam, jemur supaya dia bersih, dia pup, dia minum, dan lain-lain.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

Jadi sekolah gue ikut turnamen, ikut kompetisi antar sekolah gitu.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
Jadi seakan-akan apa ya, proses untuk penguatan demokrasi itu kemudian dipertanyakan.
Saya ternyata sop buntutnya itu buat wasit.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
Semoga tahun depan udah bisa Southeast Asia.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
Sejak zaman Pak Soeharto itu sudah bicara begitu.
Ketika kuning telur disinari akan tampak bulat sempurna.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
Jadi kita sangat teliti juga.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
Kita sendiri kan apa namanya hadir di fun zone itu sampai lebih dari jam 12 pun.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
Jadi itu bakal lebih ke membuat memori kayak in the past sebelum kita berangkat ke Sydney pas kita kecil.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
Juga kan, jadi kayak oh boleh nih upload, upload, upload segala macem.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
Adalah dengan teknik 20-20-20 rule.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
Seperti ada beberapa platform yang tadinya hanya social media, sekarang juga melakukan e-commerce seperti itu. Dan bisa dijelaskan, Mas Vicky, terkait dengan peraturan ini, apa
termasuk india pakistan indonesia dan filipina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
Kadang keluar slow, kadang keluar fast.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
Dan juga kami menambah lokasi top up, tambah 21 lokasi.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
Jadi sebenarnya masih banyak pengetatan dan terutama yang paling khas di Korea itu di luar protokol umum.
Artinya Badan POM pada waktu mengkaji mengenai pemberian vaksinasi pada usia 12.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
Kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi. Nah, terkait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
Jadi kalau main itu aku nggak pernah, Mas, jalan-jalan.
Permainannya lebih santai dan nggak seintens kayak kalau baseball, softball intens kan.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
Jadi baiknya kalau nyari referensi untuk ngecilin perut tuh ke mana ya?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
Jadi dinaikkan kakinya supaya peredaran darah ke organ vital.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
Dan menghindarkan diri dari murka.
Berenang, di laut berenang, terus tenis meja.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
Owi ini kan sempat dari Tangerang sempat bingung waktu itu ya mau lanjutin karirnya.
Nah, tapi menjadi mereka tuh muter ke beberapa negara.
Jadi open buat cewek-cewek nanti bisa daftar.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
Jadi halamannya 1117 halaman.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
Memberikan tablet tambah besi untuk anak-anak perempuan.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
Dan ada saksi dalam hal ini adalah adik dari ibu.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
Dan merujuk laporan keuangan perusahaan hingga akhir 2020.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

1,5 kilo lebih. Masukkan air, tambah. Ya, kurang lebih 2 gayung, dimasak. Tambah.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
Jadi kita harus pintar untuk bisa memodifikasi sesuai dengan kemampuan tubuh kita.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
Sebenarnya untuk PET scan tenaga medisnya sudah cukup.
Luar biasa, luar biasa. Dan akhirnya bisa datang ke studio podcast Si Paling Sport. Betul.
Karena dia dianggap dia mampu untuk merebut perhatian publik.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

Ya, itu sebenarnya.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
Karena sudah mulai direlaksasi, Pak, ada ini diperbolehkan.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
I suppose the schooling and the community that's here, we wouldn't think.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
Itu nanti semua data-datanya bisa kelihatan seperti apa pendapatannya, apa cost-nya, dan lain-lain.
If you're lucky enough, perhaps your local library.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
Berita terkini SBS Audio Program Bahasa Indonesia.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
Jadi pertama adalah untuk membayar cicilan utang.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
Hanya dengan modal gawai dan internet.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
Jadi untuk bisa mendeteksi kehadiran si virus itu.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
Dan memang untuk penguatan alutsista itu nggak ada masalah.
Dan di situs ini pengunjung tidak hanya melihat eksotisme alam Afrika Van Java, namun juga bisa berwisata sejarah sebelum kemerdekaan saat Jepang mengusir Belanda dari tanah air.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
Dan saling menanggapi serta saling berinteraksi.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
Dan kami informasikan pula bahwa sebelumnya kami sudah mencoba menghubungi pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan perwakilan dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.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
Dan itu ditemukan kepada orang-orang yang mengkonsumsi kedelai dengan cara berlebihan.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
Soal penggunaan pinjaman dan sebagainya. Tetapi pinjaman meskipun itu bunganya rendah kan tetap harus dikembalikan. Nah, kalau biaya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
Jadi satu tempat yang sangat kecil itu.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
Karena saya percaya bahwa budaya ini saya memiliki dia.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
Dan sebanyak 20% ini di pengecer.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
Tapi dari hasil koordinasi dengan PPATK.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
Little supermarket between your friends and your family and become your own.
Dan dibantu oleh Kementerian Sosial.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
Nah, jadi memang yang menariknya di sini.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
Pahit, orang yang kita cinta sudah tidak ada gitu Bu ya.
Jadi kami jauh-jauh hari sudah bisa cari pasar. Karena tantangan pertanian kita di Indonesia yang sangat konvensional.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
Karena bapaknya adalah pesohor atau bagaimana sehingga aksinya berani sekali terjadi?
Jadi basicnya plastik yang kita kumpulkan jenis HDPE itu biasanya dari botol oli, botol sabun.
Iya teh, itu mah aye paham. Tapi kan nih aye lagi punya mah. Orang mah pan nggak boleh perutnya kosong. Makanya aye kagak bisa puasa dong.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
berarti emang titik terendahnya pas itu ya berarti ya karir kamu ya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
Karena mereka sebenarnya tidak butuh uang itu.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
Jadi kemarin Gus Muhaimin bilang
Nah, memang jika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
Biasanya diberikan dalam kotak dengan bentuk dan hiasan yang
Tapi dengan gabung juga dari HPL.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
Rupiah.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
Jadi memang ini butuh regulasi dari pemerintah, tetapi juga mungkin yang penting adalah peran swasta yang sudah mempunyai pabrikan obat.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
Yang akan datang tersebut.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
Jadi banyak sekali yang bisa dikembangkan yang berdasarkan tadi ekosistem yang sehat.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
Karena tiba-tiba ditelepon terus langsung ikut aja.
Saat saudara terlibat untuk mau membantu orang-orang bermasalah.
Dan biar kuat menghadapi tantangan di 2024, mungkin ini cocok bagi saya dan generasi muda yang lain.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
Kayak udah, kasih kalau nggak salah poin penalti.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
Ditambah dengan azitromisin, di mana kondisi sekarang sudah berbeda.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
Kadang kan nembak ini mainnya pikiran dong.
Jadi kalau di Thailand gitu ya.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
Kemudian juga learning loss gitu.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
Not very good. Maybe main-main aja gitu, but not seriously. Yeah, just average. Yeah. Average. Ya. So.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
Pokoknya intinya mencela Ben Simmons lah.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
Tenaga dari mulai spesialis sampai subspesialis sampai super spesialis kita udah punya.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
Jadi saya kira kembali nanti ke depan aspek-aspek kaitannya dengan soal bagaimana pengelolaan sisi keuangan yang lebih sehat ya.
Cuaca, hujan. Karena kan kita masih apa namanya?
Terus kadang-kadang screening film yang lagi apa.
Coa dubia itu serangga paling bergizi sih kalau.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
Baru order itu ditandatangani tanggal 9 Maret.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
Keraton Yogyakarta memiliki sekitar 3.000 abdi dalem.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
Jadi seluruh jalur ini tidak boleh dibangun bangunan yang permanen yang beresiko tinggi.
Tetapi paling tidak ada momen-momen di mana pedagang, pedagang besar di sana.
Tapi emang begitu ya suasana di pelatnas menembak. Ya, mungkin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
Dengan ketidakhadiran Roscoe ini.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
Karena terus terang ya, kawasan Kembang Jepun ini sebenarnya adalah salah satu kawasan heritage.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
Jadi kan maksud gue nggak harus cewek kayak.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
And then fintech is commerce, fintech, and sort of logistic or B2B is still the largest.
apakah ini masih akan menjadi salah satu faktor yang akan menghambat pertumbuhan ekonomi ke depannya
Tapi secara bisnis juga itu akan menjadi self sustain.
Memakai base layer atau dalaman dan middle layer dengan bahan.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
Dan untuk membahasnya sudah ada epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo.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
Asli, iya. Nyuci piring tuh lebih capek daripada masak ya, Pak. Iya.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
Ya, pertumbuhan ekonomi RI pada kuartal 3 memang di bawah ekspektasi, bahkan di bawah prediksi Menteri Keuangan Sri Mulyani yang sebelumnya menyebut ekonomi kuartal 3 akan tumbuh sebesar di atas 4%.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
Di antaranya Pacitan, Trenggalek, Blitar, Lumajang, Jember, Malang, Tulung Agung, hingga Kabupaten Banyuwangi.
Jadi kayak kalian harus tetap latihan segala macam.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
Nggak, cita-citanya nggak bisa terwujud gitu kalau main futsal gitu kan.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
Bahasa-bahasa gaul ya makanya di sini yang susah sebenarnya. Ya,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
Confidence in the vaccines available. Kekhawatiran Dr. Gibney karena ada orang yang beresiko dan juga tingkat vaksinasi yang rendah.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
Menghasilkan strawberry dan berries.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
Dan saya sebagai social entrepreneur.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
Rekan-rekan sekalian, ada tiga substansi yang rekomendasi dari Komnas HAM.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
Terjadi di depan mata. Dan konflik ini antara Israel dan penyerangannya terhadap Palestina.
Gara-gara banyak utang, jadi ngejual rumah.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
Dan lo pada saat itu nggak tahu tuh 10 meter running target kayak gimana, nggak tahu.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
SPF itu kan yang untuk sun protecting factor terhadap sinar UVB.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

That it's a poorer environment. So what we tend to find is that we've got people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
Akan didapatkan oleh kedelapan tim ini karena di masing-masing bagian ya.
Jadi memang konfliknya bakal tambah seru nanti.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
Anggota independen dari Mackellar, Dr. Sophie Scamps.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
Berapa butuh teleskop sebesar apa buat bisa ambil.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
Abis itu dari nyokap dapet kenalan juga di Ragunan sini, makanya lu ditawarin masuk gitu lah ya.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
Scale of the challenge facing lower income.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
Ya udah sempat-sempat kontek-kontekan lah sama orang FIBA-nya lewat email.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
Dan kami memperoleh persetujuan dari DPRD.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
Kemampuan saya nggak bisa meloncat nih ya, saya nggak pakai meloncat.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
Dan perbaiki pola tidur yang sebelumnya sering berubah-ubah.
Gue harap sih bisa berdampak ke tim nasionalnya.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
Ya, memberikan kendala untuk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
I just decided that whole summer, every day I woke up at
Ini bisa dilihat dan akan muncul di kiri tempatnya kapten.
Nyebutnya banyak masih mending nih.
Dan dikenal masyarakat luas hingga keluar Batam di seluruh penjuru Indonesia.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
Dan di atas 6 juga untuk sesar Baribis Kendeng. Cukup gempa dengan 5,6 dengan kondisi Pulau Jawa yang sangat padat penduduk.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
Kalau Cak Imin nggak mendeklarasikan diri ke Anies.
Dan lagi-lagi korsleting listrik pada bagian mesin diduga menjadi penyebab terjadinya kebakaran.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
Kemudian ke arah Trans Jawa maupun ke Cipularang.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
Ya belum jalan lah, belum jalan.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
Becak motor ini ternyata tidak mudah.
Nggak ada turnamennya juga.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
Moore mengatakan pemerintah bisa berbuat lebih banyak untuk mempercepat langkah ini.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
Dan selama ini persiapan yang Bawaslu Rote Ndao telah buat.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
Memang kita melakukan revitalisasi rumah sakit ini dengan memberikan alat-alat yang canggih.
Prabowo yang ketum partai, Cak Imin juga ketum partai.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
Misalnya seperti case-nya Garuda juga mereka bisa selesaikan ya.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
Telur bebek yang telah diasinkan hampir 2 minggu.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
Dan selain itu juga ada fenomena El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
Di mana asetnya nanti di masa depan itu tidak akan menjadi milik kita gitu. Iya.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
Tumor ringan yang dinamakan keratosis seboroik ya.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
Jadi masukin di celana nih, diperiksa kan.
SEA Games, kalau SEA Games masih biasa lah kemarin kan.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
handphone kan belum bisa main game ya belum ada game e sport segala macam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
Dan pada kesempatan yang pertama, Radio Advent Suara Pengharapan akan berkunjung ke teman setia kita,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
Jadi tadi ada masukan juga dari Pak Bob begitu ya.
Juga sama PSSI ya. PSSI dalam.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
Jadi kalau 139 juta pengguna, katakanlah 50 juta menjadi konten kreator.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
Prudent thing if you live in parts of Australia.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
Udah lama-lama sudah mengganggu kan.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
Means there is more money for social housing to come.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
Gurih, gurih sekali. Terus kemudian ada daun sayur labu, kemudian ada telur, kemudian ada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
Gimana kok Ceritanya kok, ceritain kok waktu itu tanpa media tiba-tiba bisa moto di Singapura di OCBC Arena tuh gimana kok? IBL. Yoi. Kalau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
Dan yang kedua, sebenarnya kontrak rumah itu akan hanya menjadi biaya hangus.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
Lu tuh butuh kerja keras, lu butuh komitmen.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
Itu dia bisa jaga si Peyton Pritchard tuh, correct me if I'm wrong ya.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
Salah satu penderita diabetes di Indonesia adalah Faridawati.
Jadi tagging ini sebenarnya ini tagging yang jenis baru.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
Dan itu tidak terlalu signifikan terhadap produksi nasional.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
Jadi kalau teman-teman seperti kemarin ada pengrajin kita dari Sungai Rotan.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
Apalagi Althof nih lagi penasaran banget nih, Cen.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
PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Dan kami juga sebelumnya sudah menghubungi pihak Polres Metro Jakarta Selatan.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
Dan juga menambah iman percaya kita lebih dekat lagi kepada Tuhan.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
Dan itu tugas kami yang sedang sekarang kami lakukan.
Jadi tenaga medisnya kan jadi harus ditambah juga yang bisa.
Premier Daniel Andrews mengatakan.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
Karena itu kan court yang lumayan agak besar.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
Ragunan cowok nggak ada, yang cewek ada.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
Jadi kita bakal kayak nge-reach banyak attendees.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
Pemerintah daerah Byron Shire di wilayah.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
Bawahnya panas, tahu kenapa? Karena saya di sini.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
Kemudi berbelok ke kanan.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
Jadi biasanya mulai ada pembagian dividen interim.
Abis itu gue berangkat, kepilih, abis itu suruh bikin visa gitu-gitu, berangkat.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
Mau di Korea ya ada yang tetap pakai masker, ada yang tidak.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
Dan jika memang sudah mendapatkan obat untuk maagnya dari dokter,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
Jadi benernya dari situ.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
Dan bisa berpotensi menjadi sel kanker.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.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
Dan tidak bisa berbebas menyampaikan sesuatu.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
Karena kotorannya ini yang bisa membuat kita jadi kena alergi, gatal-gatal, bentol-bentol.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
Hasan ya itu. Itu benar-benar ngebentuk Sultan dari nggak bisa main banget. Main basket pakai tangan dua sampai sekarang benar-benar latihan sama dia itu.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
Ada nama baru dalam surga bagiku.
Jadi Gusdurian ini kan semangat ideologi, perjuangan, cita-cita Gus Dur yang kita pertahankan, kita perjuangkan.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
Jadi saya yakin Bapanas bersama dengan institusi terkait akan memonitor dan mengevaluasi terkait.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
Atau ingin mendapatkan seri pelajaran Alkitab Suara Nubuatan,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
Bang? Oh, sepanjang pengamatan saya sih mereka sangat patuh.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
Kalau saya rasa yang rawuh ke sini atau datang ke sini caleg itu banyak sekali nggih.
Dan Jesslyn memutuskan saat itu juga untuk membesarkan anak-anaknya menjadi pejuang gerilya terbaik untuk membalas kematian ayah mereka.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
And we developed an environment where conditions across much
Para korban itu kan juga pasti didampingi oleh penasihat hukumnya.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
Itu menurut saya mestinya kabar baik.
Tidak akan ada lagi laknat. Wahyu 22 ayat yang ketiga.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
Jadi kita maunya gula darah tuh stabil aja, seimbang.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
Karena itu makanya saya bilang kalau benchmarkingnya pertandingan kedua lawan Libya, kita bisa mengimbangi Irak.
Perspective, that is nothing more than asking what is an ecological reality for this continent in the season of December.
Di mana nanti akan terbentuk persepsi negatif.
Dan sekaligus juga berlaku pembatasan kendaraan ganjil genap.
Jadi ya itu mungkin ya udah kayak nggak ada yang nggak minta. Ah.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
Dan Pendeta, sebelum kita berpisah, tolong supaya kami didoakan semuanya untuk pelajaran ini. Bye.
Hipnoterapi sendiri merupakan tipe terapi yang menggunakan hipnosis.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
Jadi gue cuma jawab setuju atau nggak setuju doang ya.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

Jadi sainsnya itu kita udah tahu semua karena orang-orang epidemiolog juga sama kita kerja terus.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
Dulu ya kan sudah ada Path, kemudian ada Instagram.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
Karena mulai kita urut dari jagung begitu ya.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
That policy today is a bit rough without notice. But I think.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
Jadi mereka juga dalam kondisi struggling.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
Keindahan pemandangan Eden yang dipulihkan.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
Jadi ya kita nggak ragu deh buat nitip.
Akhirnya jadi bagus. Sama lah dulu bangun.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
Dan dengan pergeseran ini kita memberikan alas hak 500 meter persegi dengan sertifikat hak milik.
We would see a similar outcome.
Jadi begitu, semua kantor kita kita fungsikan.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
Dan yang terpenting bagaimana upaya meningkatkan produksi pangan nasional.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
Kan sekarang namanya udah makin dikenal.
Dan juga Ibu Yenti Garnasih, pakar pidana pencucian uang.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
Jadi untuk mendapatkan makanan Indonesia itu dari KBRI, dari Wisma Pak Dubes. Jadi mengadakan buka bersama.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
Itu bisa gitu loh dapetin dana tunai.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
Kakan Aura hingga meminta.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
Soal terkait penyelesaian utang piutang dengan para kreditur itu lewat jalur PKPU ini ya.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
Dan dikawinkannya di satu kandang. Perbandingannya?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
Dan kondisinya memang berada di tengah perkampungan yang penduduknya lumayan padat seperti itu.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
Ikan paus pilot diketahui menghuni Bremer Canyon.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
Dan semua orang, semua fasilitas kesehatan pemerintah wajib membeli obat dengan TKDN tinggi yang ada di e-katalog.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
Di Equicita ini udah nggak pakai lagi ya? Sudah tidak pakai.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
4 tahun sih sebenarnya. Cuman alhamdulillahnya Sultan pas 4 tahun jadi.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
Jadi karena nggak bisa latihan di mana-mana, latihannya di sini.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
Jadi bakal acaranya itu disesuaikan juga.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
Untuk jam berikutnya dikenakan tarif sebesar Rp2.000 per jamnya.
Karena kalau kesadaran ini tidak muncul ya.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
Terutama di daerah pedesaan. Dia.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
Going about their daily lives. So there might be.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
Syifa Hanifah, Lastonga Pebro, Jakarta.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
Karena ada kepentingan yang lebih besar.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
Dan saya kaget sekali lihat semua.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
Makanya karena aku udah ada experience dari restoran, aku pikir dibuka di sini.
Jadi saya melihat, saya lapor pada Presiden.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
Karena kita udah mulai nih merasakan sebenarnya di lapangan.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

Udah akhirnya gue bawa kamera itu datang. Gue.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
Sekarang arus masuknya balik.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
Dan keputusan yang terakhir yang diambil oleh UNODC bersama semua negara adalah semua keputusan diserahkan kepada masing-masing negara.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
Yang satu ini berkuah dengan limpahan daging gede-gede.
Dalam instrumen yang ditanyakan.
Di pengalaman itu tahun 2022 dengan rekayasa dan sebagainya tadi, dengan persiapannya cukup matang sampaikan Pak Cucu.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
Kalau ketertarikan dari filmmaker Indonesia.

Dan perekonomian keluarga khususnya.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
Tapi ya dampaknya harus terus-terusan.
Karena melalui ahli kami bisa membuktikan proses perjalanan penetapan calon Gibran itu melanggar undang-undang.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
Jadi banyak mengetahui tentang limbah alam yang kita bisa manfaatkan, bisa berkreasi menjadi apa pun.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
Ain't nobody drop shit. Ya udah lah, ini untuk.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
Ada sebenarnya yang impress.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
Di mana supporter di situ ada pasal 54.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
Emang. Fakta berarti kan bertiga ada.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
Dan Danau Pading ini dengan latar belakang Gunung Pading sekarang menjadi daya tarik wisata utama di Desa Wisata Perlang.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
Karena nanti akan kita pergunakan lagi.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
Karena ya patokan untuk berprestasi di Indonesia ini ya juara Olimpik.
Dan ini waktunya kita memproduksi lokal, karena Prof. Andreas tadi sudah sampaikan.
Karena tadi di lantai 2 hanya untuk area khusus tiket, pembelian tiket saja dan juga tap kartu menggunakan kartu uang elektronik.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
Kita nggak inginkan sih sebetulnya. Ntar untuk di kampung juga bisa dipakai untuk jalan-jalan lah.
Dan tidak jadi masalah di kemudian hari?
Sang buah hati. Agung Happy, Maranatha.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
Pasupatinya ada di stadion itu kan. Walaupun.
Bisa salah. Nah ini sekarang kemarin udah sama Dian Sastro tuh sama Thanks Insomnia, pecah kan tuh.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
karena kalau saya memandang sebagai juri sejarah saya tidak akan meminta
Pada saat itu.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
Tapi tentunya yang akan ada kegiatan di sana bukan hanya kendaraan bermotor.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
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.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
Kayaknya yakin banget tiga pasang calon ya Mas Iman ini. Yakin ya? Ya kalau dua

Dan mereka datang pada abad ke-16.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
Karena kalau kita bicara trotoar kan tidak bisa berdiri sendiri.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
Dan bagaimana kemudian kewaspadaan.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
Dengan berbagai sarana prasarana SDM terbatas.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
Nah, itu kan IBL keren tuh Chan. Rookie of the Year-nya Jamar, nominasinya Jamar.
Ya soalnya belum bisa diumumin, jadi jangan, jangan, jangan. Oke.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
Dan gerbang tol Cisumdawu Utama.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
Mereka bisa menjabarkan lebih rinci program-program mereka gitu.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
Sebagai sebuah bentuk penjenamaan atau branding sekolah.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
Dan bagi Anda yang akan menjalankan diet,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
Di push mulu sama Blue Troops nih.
Jadi selama ini memang Ukraina itu seperti buffer ya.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
Gue langsung dipantau sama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
Berarti Kak Teki sendiri udah kepikiran dong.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
Aku juga sering tuh untuk anak saya melihat ini jus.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
Kalau untuk Iya kan, kalau kayak Iya. Tapi kan dites dulu psikologinya, kesehatannya. Oh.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
Like, comment, dan subscribe.
Yang dipasarkan dalam satu perjalanan.
Laporan yang mengatakan adanya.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
Which is a very modest levy for people who are staying in short.
Jadi kita sudah mempunyai balai penelitian tanaman obat.
Yang kemudian tertular dan terinfeksi virus COVID-19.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

Jadi kembali ke BBM pemerintah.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
That's an amazing feat. Very disciplined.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
Ada kemudian gerakan Jateng di rumah saja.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
Lebih memilih menekuni usaha dorokdok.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
Bisa kasih impact yang lebih besar lagi di paint gitu, karena paint area terutama defense gitu dari Indonesia.
Warung lesehan bernama Intan di Malioboro pernah mematok harga hingga Rp490.000.
In the lesson. That's something that can happen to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
Dan hingga kini menjadi kue yang mudah ditemui, mulai dari toko kue hingga penjual kue keliling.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
Karena oke, mungkin ini pertama untuk Anya, tapi karena sudah tahun ke-22 gitu ya untuk acaranya sendiri gitu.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
Jadi kemungkinan bagi saya ini.
Ceritanya nggak jauh sama Yesaya lah ya sebenarnya ya.
Terus aku ngeliat emang Miu nggak yang kayak mukul kenceng gitu.
Dan juga sepertinya rantai makanannya sangat banyak di waktu itu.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
Tapi itu tadi, itikat buruknya kelihatan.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
Mengobservasi isu tentang prediksi.
Makanya kemudian Profesor Eni dengan sangat cerdas mengatakan apa sih bedanya situng dan Sirekap?
Shane akan disiapkan, tetapi untuk starting tetap Pratama Arhan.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
Ini nanti ada jam-jaman dari kita biasanya dari Korlantas Pak Dedi ya, Pak Edi ya.
Livability, social and economic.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
Jadi ekses negatif cross border ini pastinya meningkatkan arus impor ke pasar Indonesia lewat kanal digital tadi ya, dan memukul produk UMKM dari sisi harga, predatory pricing.
Seperti masa pra-pandemic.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
Jadi para rekan wanita, saya kembali mengingatkan ya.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
Dan Moguro Nigiri Sushi serta takoyaki dari Jepang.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
Wah, bagus nih, saya cuma bilang, nah bagus tuh dia bisa passing gini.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
Dan dia berkontribusi terhadap 1,2 juta deforestasi di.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
Dan konteks persuasinya akan jauh lebih masuk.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
Nah, Anda tinggal menyelesaikan yang sisa limanya lagi perlahan-lahan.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
Jadi udah ada bantuan El Nino itu kan Desember, November dan Desember.
Gue tuh bukan orang yang multitasking sebenarnya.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
Jadi itu bisa juga mempertajam di sana sini dengan akselerasi.
Di mana seperti yang kita tahu bagaimana di bagian belakang MUI adalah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
pernahkan di bapak ibu
Jadi nggak bisa serta-merta kita bilang Israel itu pasti Yahudi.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
Jadi daylightnya sedikit lebih lama daripada di Indonesia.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
Which is kalau buat kamu sebelum ke Sydney, not too long ago gitu ya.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
Sempat cerita juga Abu nonton di videonya Augie kalau nggak salah ya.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
Mekanismenya tuh gimana sih dari Nah,
Tiga provinsi besar aja deh di Jawa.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
Dia kembali men-trace dari mana kantong sampah itu.
Ku kan pergi bersama Dia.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
Karena kan rumah sakitnya katanya sudah mulai ini ya, the fuel, they're running out of fuel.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
Ada dua saham besar yang belum bikin new high, yaitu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
Dan kalau di batik-batik Muara Enim ini terdapat beberapa patahan yang menunjukkan itu adalah bagian dari songket itu sendiri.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
Karena film ini kan butuh.
3x3. Karena situ lebih bebas, karena itu di mall kan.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
Pak KPI, ini konten saya, tolong diverifikasi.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

Jadi kayak dia sekalian ngebantuin lah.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
Kan prestasinya Owi dibilang, Owi nganggap prestasinya mandek kan.
Walaupun abis makan nauti KFC ya.
Yang merasakan nikmatnya naik kereta panoramik ini.
Karena sebelumnya beberapa tahun terakhir ini kan sebenarnya kan adem ayem aja kan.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

Karena ini merusak moral sepak bola kita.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
Jadi untuk langkah pertama adalah kita akan hancurkan dulu udang ini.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
Dan saya juga mungkin lebih enak juga bisa ngawasin di sini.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
Jadi lebih sehat deh, apalagi untuk anak-anak yang untuk masa pertumbuhan ya.
Karena kan lagi-lagi ini diambilnya dari mulut ya Prof ya, dari kumur-kumur saliva begitu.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
Nah, kita balik sekarang, cawapres sudah ada, ketua tim.
Rencananya mungkin insya Allah tahun depan, we'll see ya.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
Jadi pemahaman itu harus dibangun selain dari kami, justru dari masyarakatnya sendiri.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
Generasi tiga merupakan cucu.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
Apabila sudah di atas lebih dari 120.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
Jernih dibandingkan TV analog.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
Realestate.com.au nationally are up 38%. That's an incredible pace of growth over a span of just less than 4 years.
Di mana orang sedang berusaha untuk mempersiapkan segala sesuatu.
Hanya mungkin yang berbeda batch-nya ya kan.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
Yang pertama tentang awal daripada bahan baku.
50-an tahun lebih. Awalnya kita tahu kuah heci ini dari tahu sama kerupuk.
Para sasaran ini juga memiliki sumber daya finansial tertentu yang bisa dimanfaatkan sedemikian rupa oleh para tersangka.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
Direktur Grup Keuangan McCann, Philip McCann, mengatakan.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
And salah satu pelatihnya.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
Artinya masih diakomodir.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
Karena beliau sedang menjalani isolasi mandiri, sehingga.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
Dan itu juga konsisten ya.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
Nah, seperti inilah kegiatan dari Pak Ajis dari jam 3 subuh udah ngaduk-ngaduk bubur.
Sementara bagi Adkilni Mutkala Sidki.
Dan dari tadi saya lihat pelanggan Pak Aziz tidak henti-hentinya berdatangan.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
Hingga seseorang ini bisa disebut mengidap diabetes itu seberapa banyak sih, dok, sebenarnya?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
Soccer sendiri melihat apakah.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
Now, his shooting is the best I've ever seen. Like Yeah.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
Kalau rookie-rookie ada mes sendiri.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
Dan kita ingin semua bisa mengikuti proses ibadah haji dengan baik, termasuk lansia.
Karena sebelumnya tuh paskibra kabupaten kan nggak masuk provinsi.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
Terimalah sebuah persembahan istimewa dari Radio Advent Suara Pengharapan.
Masih garing ya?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
Dalam membangkitkan geliat pariwisata di Sumba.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
mereka mengatakan bahwa mereka tidak bisa berpuasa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
To be supported in those homes, and that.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
People will say it's not high enough. Some people want air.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
Buat yang belum punya media kayak Koko, kasih deh. Nah, mungkin ada Tips atau trik gitu. Tips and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
Ya, Scoot FM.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
Today, right? I think commerce is still probably the largest, right?
Karena lalai dan abai untuk menjalankan atau memenuhi hak atas lingkungan hidup yang sehat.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
Jangan dihancurkan rumah-rumah sipil ini. Gitu loh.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
Karena Prof Mahfud sekarang itu menjadi cawapres Mas Ganjar yang posisioningnya terutama pasca endorsement Presiden Jokowi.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
Dan itu bukti nyata bahwa Cak Imin itu politisi yang dididik Gus Dur dan sukses melanjutkan perjuangan Gus Dur.
Yeah, of course. All Indonesian players know. Saya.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
Peluangnya sangat besar untuk bisa mengalahkan Filipina.
Kalau episode 71 senior Cokolda kan, Kak Wiwin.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
Saya biasanya malah dapat masukan dari istri. Kalau sekarang istri yang nonton terus tuh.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
Salah satunya kemudian yang kemudian harus diadaptasi adalah penggunaan sosial media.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
Kalau yang lu lihat itu ya kalau misalkan dari kekurangan lu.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
Bukan dari tokoh-tokoh caleg, paling nggak tokoh-tokoh caleg dari 80% cuma 20%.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
Buat tren yang bagus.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
Menjelang buka, cadangan gula kita udah makin turun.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
Dan ada dua alasan. Yang pertama adalah metode omnibusnya harus sudah ada.
Dan itu masuk pencapaian goal aku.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
Dan sudah kembali ke Jakarta pada pertengahan Ramadan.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
Jadi kalau terjadi apa-apa cepat, tidak harus kontak ke Jakarta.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
Kalau dari segi audiensnya sendiri.
Dan menjadi massive product.
Kalau setelah terawih, takutnya kemalaman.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
Biasa untuk soda dan koktail, sedangkan lemon myrtle adalah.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
Dan tadi Anda juga sudah menyebut ada magnet yang diinstal di pintu Anda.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
Karena mereka adalah pemain-pemain kunci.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
Up pushing people because of how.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
Adalah perintah ke-8. Jangan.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
Kagem srana anak putu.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
Jadi kita nggak berwacana lagi. Tadi saya juga sempat menyampaikan bahwa pengurangan emisi dilakukan antara lain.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
Dan juga mungkin karena kondisi sekarang ini perubahan cuaca, jadi ibu-ibu dituntut untuk berperan ganda juga mencari nafkah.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
Kan kita tahu 2019 Pak Prabowo juga kan masuk mendukung Pak Jokowi itu kan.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
Jadi soto Madura ini di pinggir jalan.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
Kadang-kadang space kita untuk lewat tuh udah nggak ada.
Tapi kalau misalnya cewek-cewek yang biasa nyetir, gue rasa normal, biasa.
Kayak misalnya PUBG Mobile, kayak pakai emulator atau even Valorant, CSGO, dan Dota 2 dan lain-lain.
Tapi Ibu senang ya menjalani kehidupan yang sekarang dibanding dulu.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
Jadi saya bisa bahasa Prancis.
Dan bukan hanya sekedar kita terbawa oleh gimmick-gimmick tertentu atau sesuatu yang sifatnya kamuflase seperti itu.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
I'm official apa panitia bahasa Inggris gitu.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
Oleh karena itu, pada tahun 2023 ini, pemerintah setidaknya menganggarkan 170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
Jadi kalau dari segi kenyamanan tentu lebih nyaman yang menggunakan AC ya.
Tapi waktu itu saya sempat melihat patternnya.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
Itu kan membuat apa namanya, ongkir ya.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

Makanya satu-satunya prestasi itu waktu popnas emas kan. Wah, itu seneng banget itu pertama kali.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
Dan oke, makan malam bersama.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
Dan setelahnya tergantung kepada alam sendiri.
Tiada lain di dunia ini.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
Karena kita bisa melihat sampai 8 individu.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
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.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
Hingga shabu-shabu yang bisa dimasak sendiri oleh pelanggan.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
Dan guru spiritual seperti ini sudah terjadi sangat lama.
Jadi tahun 2023 nanti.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
Jadi buat teman-teman, tadi kan Bang Rijal udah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
Karena cara bermainnya, olahraga yang satu ini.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
Jadi kalau misalnya emang ada pemain asing ya otomatis persaingannya lebih berat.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
Emas kan jago. Emas jago. Jago. Jago mah nggak telat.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
Kalau sampai salah bahaya, nanti bisa hitam telurnya. Makasih, Bu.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
Memilih Inspirasi Wanita sebagai siaran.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
pokok persoalannya bukan pada menghukum atau mengirim seorang anak ke dalam kelapa sana katakanlah demikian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
Received this WHO elimination.
Banyak konten-konten kreator atau masyarakat di Indonesia khususnya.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
Perbincangan dan bahan investigasi di sana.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
But I didn't. It wasn't very serious for me, to be honest. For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
Jadi para warga yang memang mungkin sedang pulang dari kerja atau yang memang mau melaksanakan buka puasa di luar rumah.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
Karena jangan-jangan masyarakat tidak terlalu peduli soal etik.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
Renovasi, tambah tempat air, kadang ada yang kurang kuat, perkuat semuanya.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
Sumbernya dan bisa pembangkitnya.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
yang ada di tanah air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
Jadi dari segi si apa sih nastar-nastarnya itu benar-benar sempurna.
Jadi ada nasi ataupun lontong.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
Karena permintaan dari Tiongkok misalnya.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
Jadi pas tuh jamnya sarapan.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
Jadi ini dibiarkan seperti ini sampai matang.
Ya, bareng Pras dan kawan-kawan lah gitu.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
Besar keraton. Tangan langsung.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
Kalau begitu pengendalian massa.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
Kuliah kan gak harus tepat waktu juga, bener gak sih?
UNY, jadi dua itu di Jogja. Hmm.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

Duduk semuanya. Jadi semua ini kaca full. Bukan ini, nah ini. Oke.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
Melalui telepon atau SMS di nomor 0821 1061 1595. Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara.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
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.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
Tapi kan sampai sekarang kayaknya lu untuk dunia per eventan masih tetap jalan gitu kak ya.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
Jadi istilahnya kalau untuk dikonsumsi di tubuh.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
Dari Jawa Timur, Jawa Timur memang paling banyak, ada Ponorogo, ada Madiun, dan juga Batu, Malang, Banyuwangi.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
Jadi waktu pertama ke sana kan belum kebayang kan.
Ya maksudnya belum kan bukan Diajarinnya apaan kan belum
Temuan dari Save Our Soccer sendiri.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
Jadi nggak terlalu susah ya. Jadi nggak terlalu susah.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
Insomnia after PTSD treatment, which is why there has been a move towards saying, well, let's focus specifically on sleep treatments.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
Dan dalam perjalanan masih ada 400 ribu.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
Hubungan yang saling terikat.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
Jadi dengan interval sekitar 21 hari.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
Itu sebabnya tadi mengatakan mahkamah telah menghidupkan harapan.
Was first established in 2018 as a joint venture. 18. I think just in terms of size and opportunity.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
Nah, seperti ketemu nih di PeaceGen gitu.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
Kita diberikan apps-nya, Mas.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
Masjid ini pun menyiapkan takjil untuk membatalkan puasa. Usai salat maghrib berjamaah, pengunjung kembali disuguhi hidangan nasi bungkus sebagai hidangan utama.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
Karena kan satu tagihan, dua tagihan terlunasi oleh cash transfer ini.
dan ada pemenang yang tidak memiliki sisi telur yang terkacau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
Jadi kalau misalnya darahnya itu menjadi mengental, kemudian mengeras ya, menempel pada pembuluh darah dan menyumbat pembuluh darah seperti itu, ya kan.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
Ya. Dan juga pastinya ada penyesuaian kembali nih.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
Ngajari rakyat untuk nanam juga mudah sekali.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
Untung ada kaca film ya jadi nggak kelihatan. Terus kayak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
Udah deket-deket bulannya kan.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
Seandainya para tersangka nanti divonis bersalah, maka mereka akan jadi hukuman maksimal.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
Jadi sebenarnya sobat-sobat kencet di rumah nih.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
Bawa kamera pasti diperiksa kan tas kan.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
Dan akhirnya rupanya adiknya juga punya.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
Demikian menurut laporan PropTrack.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
Yang suruh nggak usah main tuh dari perusahaannya, Bu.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
Itu untuk aktivitas di jalan darat dekat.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
Karena bagaimanapun Pak Mahfud kan sudah sekian lama menjadi calon wakil presiden Mas Ganjar.
Karena proses logic thinkingnya adalah datanya diperbaiki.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
Melakukannya 1 sampai 6 kali per minggu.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
Masuk ke dalam 500 Most Influential Muslim Risk Jordan 2019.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
Karena mereka adalah tadi pentingnya hiu paus itu.
The case. We are, of course, keen to get the Collingwood.
Karena kita semua merasa ini tema paling relate nih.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
Karena asasnya Pancasila itu yang mempermudah kita dan kita semua punya hak yang sama untuk berada di P3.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
Sambil ngeliat view sawah. Semangkuk bubur beras merah dan seporsi lak-lak dijual seharga Rp15.000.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
Jadi, nah GS ini rupanya saya usut tadi yang cerita saya tok itu aja semua ada.
Dan materi pemain saat ini menurut saya lebih lengkap dibanding ketika kita main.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
Karena kemarin kita mungkin berawal dari berbagi ya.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
Jadi yang tadinya relasinya relatif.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
Karena kami bisa silaturahmi sesama siswa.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
Tarik ke belakang, pundak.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
Oke, ini tadi kan udah sempat menyinggung soal streetball sedikit nih, Kak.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
Sony menambahkan perlu diperhatikan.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
Sebuah peringatan atau amaran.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
Karena Ya, sementara jadi sekali lagi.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
Kak Rio mah gak ada nyangka sama sekali kali ya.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
Ya, adalah memberikan satu perhatian.
Di antara Jakarta yang bakal memulai sekolah tatap muka pada 30 Agustus mendatang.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
Dan ada beberapa yang kemarin sebenarnya pagi tadi, kemarin pagi sudah ada yang kena banjir juga yang di wilayah Genuk itu, Mbak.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
Dan kalau soal serang menyerang, sebagai seorang anak muda yang sangat respect kepada Pak Mahfud, Prof Mahfud dan juga Gus Imin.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
Karena jadi banyak artis yang harus tampil dengan waktu terbatas di virtual gitu.
Akhir-akhir ini sering terdengar istilah FOMO atau Fear of Missing Out dan YOLO atau You Only Live Once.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
Ini kalau misalnya cuma 75 orang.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
Jadi para pendengar, mari kita kembali ke kitab Lukas.
Persentase dari anggaran untuk kesehatan mesti diberikan terpotong kemarin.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
Dan jangan lupa KTP yang lama itu harus ditinggal untuk ditukar dengan KTP yang baru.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
Awalnya kenal menembak itu Mas Tera ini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
Dan memperhitungkan asupan gizi pada panganan di hari raya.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
Demikian tadi laporan yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon bagi SBS News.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
Bagaimana misalnya gerakan yang disebut dengan social movement.
Dan ini kita senang sekali kalau ada upaya upaya untuk melakukan konservasi.
Setelah kejurnas itu. Setelah diomelin.
Rencananya akan dilaksanakan di auditorium STMM, Bu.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
Jadi wajib itu ada banyak, butuh ada banyak, ingin ada banyak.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
Jadi itu menjawab sebenarnya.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
Negara Republik Indonesia tahun 19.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
Squad ini. Tapi kalau gue punya pandangan sendiri ya, ya mungkin dia cukup menarik ya, pemain yang cukup banyak berkembang juga, apa benar kata Vincent. Cuma menurut gue pribadi up and down-nya terlalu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
Faham-faham neolib bahwa pemerintah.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
Dan beberapa teman-teman pengamat ekonomi yang saya ngobrol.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
Baru bener-bener ya gue udah basket semua gitu, kayak bola gitu udah gue gak main-mainin sih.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
Depe bumbu rasa cakalang, rasanya pas, mantap. Evolusi berkembang kuliner.
Nih, Chan, Baleendah teh lamun di Bandung, kalau di Bandung itu teh daerah banjir, tapi basketnya jago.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
Dan saya ngerasa kok menarik ya, semakin menarik gitu untuk bisa bergabung di sini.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
From that, but like I Okay.
Mungkin ada harga sepatu Rp24.000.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
Buat jadi, buat bisa awet, bahkan lebih bisa beranak gitu. Bisa beranak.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
Dan ini dipercaya dapat menambah cita rasa yang khas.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
Deadline-nya itu kalau nggak salah 2 hari terakhir sebelum kelar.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
Sendiri ada, tapi ada juga yang kita ambil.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
Kala itu Puri Agung Karangasem saat Raja Anglurah Ketut Karangasem berkuasa berhasil mengalahkan kerajaan Saleparang di Lombok sekitar tahun 1000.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
Udah. Iya. Waktu di Aspak tau gak tau. Eh taunya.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
Karena kalau kita tahu bahwa tiga website menjadi tempat untuk penjualan dari video-video ini.
Sekarang anak asalnya Coach Shin Tae-yong pasti nginepnya hotel bintang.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
Jadi Mbak, di Jawa Barat itu memang kawasan seismik aktif dan kompleks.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
Pasar Senen juga kerap dijadikan tempat untuk berburu pakaian bekas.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
Melakukan substitusi pangan pangan strategis yang ada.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
Dan rumahnya tidak standar aman gempa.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
Terus pas pindah ke Indonesia, saya kan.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
Nggak perlu susah-susah payah lagi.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
Pertapaan Biara Rawaseneng merupakan cabang dari Biara Koningshoeven di Tilburg, Belanda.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
Dengan Amerika bahkan untuk mendatangkan tenaga untuk membantu pengamanan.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
Karena tersebar dia di tiga pasang calon.
Bali akan lawan siapa ya di playoff nanti.
Jadi kita emang pertama kali mulai awal itu dari ya peringkat 80-an bareng itu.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
Nah, ini yang lebih banyak di anticipation.
Dan mewakili kultur dari 38 kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur.
Karena ruang utama masjid hanya digunakan untuk ibadah sholat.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
Said, I want to take it as far as possible. So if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
Sih untuk episode ini. Emang banyak job desk ya. Hmm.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
secara turun temurun tahu kuah heci ini sebuah kue yang sangat berbeda dengan kue yang diperoleh di kota bunga dan di kota jawa tengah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
Kan supaya jadilah ini kan angket ini ya kan.
Dan harus ke mana, ketemu sama siapa, kenalnya sama siapa gitu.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
Seyogyanya berani memelihara hewan peliharaan setara dengan tanggung jawab terhadap satu nyawa. Suci Bancin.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
Karena dalam beberapa kasus sebelumnya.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
Ekor hiu paus itu sendiri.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
On the electricity bill, which makes up the 40%.
Pisahkan tape ketan dengan kandungan air di dalamnya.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
Artinya dia akan mengeluarkan ureum kreatinin yang tinggi tadi.
Yang kedua adalah telco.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
Dan barangkali dibatasi juga, misalnya dalam sebulan 4 kaleng gitu ya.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
Karena kan kalau di sekolah tentu ikut ikutan dengan teman sebayanya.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
Kakak adean aja lah gitu ya. Adean aja gitu.
Kalau gue PJ ya, mungkin kalau dari lihat.
Signifikan barangkali antara yang satu dan lainnya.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
Maka di situ memang dibutuhkan data itu ya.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
Jadi ini yang menjadi catatan penting bagi kita bersama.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
Karena kalau kita melihat tren peningkatan jumlah anak-anak yang terpapar virus COVID-19 itu semakin meningkat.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
Tak dapatmu.
Jadi sekarang kan udah 4 bulan online learning atau 3 bulan online learning, satu bulan liburan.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
Terus ntar kuliahnya dibimbing segala macem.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
Dan kira-kira peran apa yang saudara bisa lakukan untuk menolong dia?
Dari 11% di tahun 2009.
Jadi sekarang udah kayak nggak terlalu ragu gitu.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
Dan lain-lain itu demandnya kemungkinan akan terus ada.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
Ada Danau Toba juga itu bagus ya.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
Dan tes wawasan kebangsaan ini sebenarnya tidak bisa menjadi satu tolak ukur untuk menentukan sikap dan juga integritas seorang pegawai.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
Dan untuk mengetahui situasi Ramadan di Arab Saudi dan bagaimana pelaksanaan umroh yang baru dibuka pada awal Ramadan ini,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
Left, right, and center because they can't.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
We would definitely hope to see a similar outcome wherever.
Yang menjadi ciri dari pesantren Welas Asih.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
Gitu. Nggak salah juga ya. Iya.
Padahal rencananya akan diuji coba pada November mendatang saat momentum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
Berarti kita belum rahmatan lil alamin, belum welas asih buat alam semesta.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
Rangkuman tersebut disusun oleh Ciara Hin untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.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
Gue bilang posisi gue adalah influencer basket gini-gini.
They make no sense for people who are on the same medicine year in, year out, decade in, decade out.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
Ya, tidak selalu kita setuju, ada pro kon ini.
Karena kemungkinan besar apa yang ditangkap atau kasus yang ditangkap lewat surveillance Amerika.
Tadi plus Gage dan juga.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
Ada berapa sekarang PET scan-nya? Dulu hanya 3, sekarang ada berapa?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
Selama games. Selain itu lah ya. Mm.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
menyampaikan bahwa ketiga bakal calon presiden ganjar pranowo dan juga andis baswe dan sudah hadir di istana negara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
Yang kedua, tanpa underestimate terhadap tim Filipina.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
Sempat berbicara dengan kayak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
Dan juga bawang sehingga menambah keunikan rasa dari kupat tahu ini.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
Maka ini pertumbuhannya akan menurun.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
Sayang juga kali ya kalau ngulang demi basket, ngulang kuliah gitu pindah ke tempat lain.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
Karena tidak bisa hanya di satu sisi saja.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
Itu juga masih belum ngikutin tuh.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
Semacam kayak kunci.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
Ini jempol nih. Ada personil BTS nih di jajan ini.
Jadi sepertinya Jepang akan ambil poin kemenangan di sini gitu loh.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
Sebenarnya gimana sih menurut lo gitu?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
res tradisional mesin merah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
Karena dagingnya lebih banyak ya, nggak terlalu banyak duri gitu ya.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
Mereka harus punya kapal pemecah es dan itu menyulitkan ya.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
Dan langsung saja kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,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
We absolutely welcome the levy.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
Rupiah. Biasanya travel haji tersebut sudah menyiapkan kuota petugas badal haji di Arab Saudi. Karena pihak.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
MAP Group, terus juga Matahari Department Store, LPPF.
Masih inget gak atlet pro siapa yang pertama kali nge-follow basketball Daily Dose?
jadi beberapa fentanyl berubah menjadi kokain kadang kadang terlihat sebagai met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
Dan kita tahu bahwa semakin banyak klaster keluarga, semakin banyak anak-anak berada di usia 18 tahun.
Ini salah satunya, cungkring lontong Pak Jumat di Gang Aut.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
Baru 3,7 juta atau sekitar 13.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
Karena sebelumnya beredar informasi juga bahwa sedang ada rapat pimpinan di kantor MUI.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

Dan belum lagi masalah politis.
Nah, sekarang kalau nanti Bali itu naik tiba-tiba cup lagi naik ke atas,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

That's only a few weeks away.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
Tergantung pengennya sih, tapi ini tahu jalannya di Tambora aja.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
Dan menceritakan beban hidupmu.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
Jadi ini tidak berdasarkan agama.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
Jadi meskipun MK MK mengatakan ada masalah etis.
Tetapi semua-muanya juga Anda siapkan sendiri.
Kita cek perawat penuh kembali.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
Ternyata bisa menimbulkan efek yang baik sekali.
Dan kalau misalnya ada kasus sulit, mereka bisa melakukan rujukan tidak terlalu jauh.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
Warga Cirebon dikabarkan berkumpul di salah satu sudut lapangan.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
Iya. Jadi akhirnya tidur sekamar bisa sampai berempat berlima gitu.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
Kecuali Presiden Jokowi mereshuffle.
Jadi karena sumbatan ya otomatis akan terasa seperti itu.
Itu udah siap angkut aja deh tuh ya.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
Dan mereka terkejut dengan apa yang mereka lihat terjadi kepada sapi itu.
Bedanya ini ya, jenis-jenis satwa karismatik yang ada di laut ya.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
amanah undang undang pasal dua puluh delapan ayat satu mengatakan bahwa amanah masyarakat harus selalu sehat lahir dan batin
Tidak menyisakan bagi orang Bandung mau ke Jakarta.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
Pasti ya pasti itu menarik juga tuh untuk kita bahas ya. Oke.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
Karena kalau terjadi diet kita tidak seimbang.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
kemudian memberikan tablet tambah besi untuk anak anak perempuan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
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.
Jadi proses dan fase pengembangan hiu pausnya itu juga cukup lama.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
Nggak ada mengenai suap, nggak ada.
17 luka ringan. Saat ini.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
Iya.
Jadi kalau Jokowi bilang begitu kan artinya.
Allah yang atur, rezeki itu udah Allah yang atur. Kita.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
Tiada lain di dunia ini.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
Karena Mercedes pas Lewis tuh mereka berdua doang gitu.
H-1 itu yang fix yang gue bisa dapat adalah dari info tiketing Slinger.
Hebat ya Abbas. Abbas Tol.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
Setelah dibuka, ternyata pesertanya membludak. Hari ini ada 300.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
Ini kita bicara soal pertumbuhan ekonomi juga di kuartal ketiga tahun 2021 ini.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
Dan secara cicilan pun juga masih bisa ditekan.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
Dan satu bangunan masjid yang menjadi simbol dari anak laki-laki Mbah Dalem Arif Muhammad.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
Menggunakan hazmat berjam-jam ya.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
Discount in comparison to the DMO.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
Bukan masuk normal seperti tahun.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
Jadi kewenangan apa bagi DPR untuk bisa memanggil presiden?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

Kalau terlapor dimintai keterangan ya kan lambat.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
Jadi saya pengen suatu saat kalau saya nggak ada atau apa kan, amit-amit.
Yeah, our food actually is like Turkish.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
Kalian semua, Abah di sana banyak yang ngasih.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
Tentunya dengan jalan tol ada tambahan 4 lajur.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
Dan untuk di jalur Jakarta Semarang sudah ada dua SPKLU yang terletak di rest area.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
Menurut analis pasar saham dari Reswara Gian Investa Kisworo Adijo, saat ini kisaran IHSG berada pada posisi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
Kalau kita bicara mengenai Belt Road Inisiatif ini adalah menjadikan Tiongkok ini menjadi aktor utama.
Dan terakhir tentunya vaksinasi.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

Kemudian takutnya di copycat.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
Dan bagaimana suasana serta tradisi Ramadan yang dilakukan oleh warga negara Indonesia di Turki?
Grow as much as you can for yourself. There's nothing.
Jadi tidak ada kuota-kuota seperti tahun-tahun sebelumnya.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
tadi bu dewi sempat menyebutkan publik area sudah mulai pelan pelan dibuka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
Gue tahu effort yang dilakuin Ali Budimansyah.
Kemudian kalau dia ke Jawa kan dia bebas waktunya, dia tahu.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
Sedangkan gue udah nyampe di sono, udah pengen banget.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
Dan tadi kan pertanyaan Mbak adalah ini melanggar.
Jadi saya beruntung karena sudah cukup lama di posisi ini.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
Karena memang Roh Kudus itu adalah bagian dari Tritunggal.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
Nggak pengen ngelepasin stresnya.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
Karena kan kita bisa lihat juga pergerakannya kalau kita lihat dari data itu.
Karena itu, Indonesia tidak boleh ketinggalan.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
Suara bising dari seekor satwa liar itu sendiri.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
Dan angka ini nanti akan berhubungan dengan network statement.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
Karena yang memproduksi pangan adalah sedulur-sedulur tani kita.
Sedangkan mungkin sistem penggeraknya, sistem kelistrikannya, itu propulsi mesin semuanya akan diganti. Dalemannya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
Jadi lebih autentiknya kerasa.
SEABA. Dulu tuh pernah yang mahasiswa dulu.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
Ada investasi mungkin mau masuk, red tape terlalu banyak birokrasinya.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
Jadi dia emang nggak ada kuah kuningnya sama sekali.
Karena PSBB diusulin satu-satu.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
Ya itu the GOAT versi kalian masing-masing.
Karena sumber pertumbuhan utama, yaitu konsumsi rumah tangga, ketika PPKM darurat diberlakukan, ini kan otomatis mengalami penciutan yang luar biasa.
Termasuk ya lain lah gitu-gitu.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
Dan menganut prinsip tumbuhkan sendiri makananmu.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
Juga banyak bergantung kepada gunung api ya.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
Dan ya itu orang tua support. Benar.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
Iya, Wendell Cagur juga ajak collab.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
Lama-lama kecil kecil kecil dipikir tai lalat biasa gitu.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
Kok nggak diselesaikan sih?
Jadi ibarat mengirim kritik, kritik kembali ke alamat pengirim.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
Waktu itu sempat ngelatih di yang klub Perbasi itu, namanya klub Ibercem kan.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
Dan ternyata pas kita nonton di situ benar-benar semua orang nonton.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
Jadi kita sangat senang sekali dengan program Pemkot Surabaya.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
Nggih, teng omah Kendeng nggih. Teng pundi-pundi niku sinau kula. Teng pundi-pundi sinau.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
Jadi karena lambung itu kita pun untuk mukulnya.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
They're on the sanction list, and we follow all the sanctions that have been stipulated right now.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

Sebetulnya sampai dengan saat ini kami pun sudah melakukan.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
Perdana Menteri telah menyerukan pertanggungjawaban penuh dari pemerintah Israel menyusul kematian pekerja bantuan Australia Somi Frankum di Gaza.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
Jadi dalam perspektif apa citra partai ini buruk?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
Jadi itu yang kami lihat ketika Jakarta cukup masif di 6-5 tahun ke belakang kemarin gitu ya, dengan membangun yang cukup banyak sekali trotoar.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
Itu dari kiri ke kanan, kanan kiri itu kalau yang slow 5 detik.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
Karena dari awal pun kita misalnya dari bikin Lathi itu pun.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
Jadi untuk harga itu sebenarnya ada kesetimbangan baru, Mas Yuda.
Bukan hanya rame misalnya jadi bubble di sosial media.
Karena sedikit banyak mereka pasti banyak baca komen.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
Ya buat anak-anak tertinggi di dunia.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
Dan berperan sebagai enabler yang menyediakan pelatihan serta dana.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
Ini UPH benernya minat nih, kamu mau coba datang sini nggak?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
Pihak TikTok bilang bahwa tidak ada cross border, tidak ada retail online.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
Karena saya sebagai objeknya ya tidak bisa menggambarkan apa yang akan dikeluarkan oleh subjek itu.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
Serta gedung Bank BRI International Microfinance Center di kawasan Ibu Kota Nusantara, Kalimantan Timur pada Kamis siang.
Kita akan coba kutip dari website pemerintahindonesia.go.id.
Karena ada putusan MK yang mempersilahkan pejabat menteri atau setingkat menteri atau wali kota untuk tetap menjadi capres cawapres tanpa harus mengundurkan diri.
Dan ini saatnya keluar sebelum terjadi semakin tidak terkendali.
Jadi pas main lulus gitu langsung mainnya divisi 2 gitu.
Yohanes Fain di Universitas Klabat.
Karena masjid ini pernah dibakar Belanda tahun 1825 pada awal Perang Jawa.
Apa hal ihwal kegentingan memaksa apa yang sekarang tengah terjadi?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
Dan semua harapan ini kita sampaikan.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
Dan ini kan penting bagi kita untuk di masa mendatang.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
Ball Daily Dose nih. Kalau dilihat dari Instagramnya sih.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
Tempat tenisnya Amerika lah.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
Dia di Kanada dia kepala sekolah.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
Dan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Yang dari kemarin-kemarin kita sibuk berbicara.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
Paling mikir ya udahlah Felix pasti CL.
That will change. And what we make is made really efficient.
Pak Arief menghantui banyak negara di dunia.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
Mbak Anggiastri Hanantiasari Utami, psikolog klinis, terima kasih sudah berbincang dengan kami sore hari ini.
Usaha apa tuh kok berarti yang jalanin tuh waktu itu? Sama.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
Wah, kayaknya gue juga punya temen temen yang deket dari SMP gitu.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
Di IB, ada yang IBL, ada yang Pratama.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
2022 begitu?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
Jadi emang sekarang dikasih libur agak panjang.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
Dan lima-limanya nanti akan kita produksi di Indonesia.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
Wajar juga kalau semuanya nolak. Gak masuk akal banget sih. Iya. Jadi
Dan seluruh tubuh jika memungkinkan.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
Cuman gue pikir, ah ntar aja gue beli di tiket booth-nya aja gitu kan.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
karena kalau saya memandang sebagai juri sejarah saya tidak akan memandang sebagai juri sejarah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
Kalau sejauh ini dan dari apa namanya dari kelompok Lampung ini sendiri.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
Dan juga cara pengambilan itu membuat tidak nyaman, ya, membutuhkan prosedur-prosedur yang khusus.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
Dan yang ketiga, dia itu limit batas atas pendanaannya itu tuh memang sangat rendah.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
Nah, begitulah kira-kira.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
Berarti kalau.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
Setiap malam untuk mengunjungi induk penyelamatnya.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
Ini dianggap istitoah, baik secara fisik, untuk mobilitas sehari-hari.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
Cara biar olahraga bisa pakai lemak, syaratnya satu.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
Dan mereka itu biasanya ukurannya bukan yang paling besar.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
Dan ini bagian juga membangun tim nasional kita.
Enak. Terus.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
Jadi gue suka banget kayak kecewe-cewean gitu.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
Dan diperlukan untuk membentuk hormon pertumbuhan secara maksimal.
Dan itu sudah kami serahkan ke Presiden di bulan Oktober tahun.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
Ya kali Budimansyah Jordan Indonesia cuy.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
Ya, tapi kan kalau BBM itu emang untuk setiap minggunya tuh ada dijadwalin latihan kah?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
Ke IBL kan. Jadi gue tetap fokus.
Dan sekarang semua berubah.
sejujurnya bahkan kalau gue ga main bola bola gue suka banget tinggal di sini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
Seperti itu, semua yang memimpin. Mohon maaf WNI, tolong video ini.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
Bahkan, saking banyaknya jumlah pelanggar,
Dan banyak gedung monumental di Kota Kembang.
Jadi anak-anak asuhan dari Jesus Casas ini dinilai belum padu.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
Jadi berikutnya lanjut pergi ke mana lagi ya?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
Dan kalau kita lihat kan ini kan yang dijanjikan oleh pemerintah kita kan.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
Dan kami fokus pada 2.300 hektar tahap awal untuk pembangunan industri yang sudah kami canangkan tersebut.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
Jadi Anda datang ke sini sudah gratis, tidak bayar sama sekali, tapi kalau misalnya Anda tidak menjaga kebersihan lingkungan itu sangat disayangkan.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
Makanan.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
Pabean ini terdiri dari beberapa blok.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
Progres terapi yang akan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
Termasuk kodein, fentanyl.
Kita exercise banyak seperti persis ini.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
Karena yang kanan ada di
Ini menyebabkan demandnya, permintaannya jadi naik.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
Finger lime. Seorang wanita Minyulbal, Arbella Douglas, adalah pendiri Curry Country, organisasi.
Kayak, apaan tuh keren banget, warna-warni gitu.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
Dan ia pun ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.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
Pure dari bokap. Iya.
Jadi memang habitat habitat seperti ini, walaupun hiu paus itu bisa dilihat di seluruh perairan di Indonesia, hampir di seluruh perairan di Indonesia.
Ya semoga lah ya basket Bangka lebih maju lagi ya. Disorot. Soalnya kalau kemarin kita sempat ngobrol juga sama Bro Raffi nih dari Bubble Basketball nih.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
Ada foto-foto kita juga di dalam.
Virtual nih acaranya. Transisinya gimana sih? Apa kesulitannya, Ucup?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
Gak terlalu kompetitif banget ya dia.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
Jadi kalau misalnya penghasilan kita katakan 5 juta sebulan misalnya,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
Dan saya sangat yakin Coach Shin Tae-yong sudah tahu perbandingan kualitas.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
Dan dengan demikian akan memudahkan apabila terjadi kejadian seperti yang kita harapkan ini.
Takes a little longer for people to sort of get set, and that's just the reality of it in modern Australia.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
Kan ini kan tafsir dan narasinya macam-macam soal cawe-cawe itu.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
Jadi setiap motif-motif ini selalu kami perbaharui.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
Kalau enggak gue ditanya orang mulu, dikehina-hina kan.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
Jadi untuk tetap menamakan masjid ini Masjid Bungsu Kanas.
Jadi bukan berarti tidak ada fungsi sama sekali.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
Logis sih penting gitu.
Karena itu dia lulus menggunakan kredit yang sangat murah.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
Nggak terlalu kedengeran. Prestasi terbesarnya aja waktu itu ngalahin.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
Ada cawe-cawe terhadap pilpres dan juga pileg mungkin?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
Nah, selama catatannya sama ada, ya pemberian vaksinasi bisa dilakukan di mana saja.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
Jadi kemungkinan besar ini adalah pasangan suami istri yang kemudian memiliki dua tanggungan atau mungkin juga kita sebutnya dua anak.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
Better shooter than me. Like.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
Jadi ketika main bareng dia tuh udah tahu harus gimana, jadi akan jauh lebih mudah buat main sama Prastawa.
Terus Cak Imin juga akhirnya balas gini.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
ikan paus pilot di kelompok megafauna laut di mana ikan paus pilot bersirip panjang umumnya ditemukan di lepas pantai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
Dan saya bisa mengembangkan lebih lanjut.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
Satu porsi memiliki lebih dari 20 varian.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
Muka. Nah, ya di
Karena nomor satu sebenarnya adalah produksi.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
Lalu ada juga Hammerhead, program hiu martil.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
Di sini Anda bisa mendengarkan musik bergenre melo atau riang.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
Mereka bermain, ya, di rel kereta api depan rumah.
Terus bisa naik ke bagan atau lihat hiu paus dari boat.
Udah berapa lama langganan sama Mbak Asi?
Meskipun, nah ini kemandirian atau istitoah dianggap mampu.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
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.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
Gue kira dia temennya Sam Kolder gitu kan.
Enggak sih? Kena G-force gitu kan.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
Karena udah dapet tawaran dari Budi, saya hubungin ke bos saya yang tadi, si Kohan, untuk ngobrol lebih jauh sama dia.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
Dan jika ingin yang seru, pilih yang spesial.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu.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
Ahli alergi imunologi klinik dari FKUI RSCM, Sukamto Kusnu mengatakan,
Dan saat ini pemerintah melalui Satgas Operasi Karhutla sudah melakukan pemadaman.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
DeRozan, Patty Mills sama Rudy Gay udah pasti pergi lah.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
Maintenance-nya apakah bagus atau tidak. Ada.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
Gen Z itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Jadi BBM solar kita nih banyak banget dari batu bara ya, pertambangan ya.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
Jadi dari situ kita angkat kebudayaannya terlebih dahulu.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
7 juta. Oh, itu Berarti berapa tuh? 25 tambah 7. 35. Iya, Ya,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
LeBron dia di umurnya yang nggak prime, cuman kondisinya selalu prime sih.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
Yang bertempat di Queensbridge itu.
Yang juga seorang sineas di Aleta and Kinar Film Production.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
Dan juga menciptakan ini ya, biodiversity livelihood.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
Dan saat ini saya akan mencoba salah satu wahana yang menjadi keunikan di Taman Wisata Puncak Mas.
Kak, waktu itu SMA lu namanya apa sih berarti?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
Jadi kita melakukan screening di posyandu-posyandu untuk pemeriksaan gula darah, untuk pemeriksaan kolesterol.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
Bicara UMKM nanti nih, soal Undang-Undang Cipta Kerja itu dulu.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
Bagi jamaah dan takmir Masjid Patok Negoro Plosokuning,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
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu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
T ini adalah untuk temperance. Ya, T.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
Dan kita sekali lagi berkomitmen, publik tidak usah bingung, tidak usah khawatir.
Suasananya juga kan beda banget sama Wamena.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
Karena sudah ratusan tahun terbukti ya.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
Kami melihat ada tiga hal ketika bicara itu. Satu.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
The surveillance of communities at that time.
Karena kan mining kita reklamasi juga lahannya kan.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

Jadi ada empati yang dimunculkan oleh netizen-netizen perempuan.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
Karena nanti akan segera dikirimkan oleh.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

Pokoknya. Membuat saya punya harapan bahwa saya masih harus menghormati.
Karena suami gue sukanya Lancer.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
Jadi itu kita juga banyak melakukan program capacity building untuk young scientist.
Yaitu tadi dengan berubahnya menjadi VS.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

Jadi seperti di Turki gitu.
Negara B, sehingga negara A akan.
Tetapi kalau boleh ada keajaiban, minimal draw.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
Jadi juara NBL 2013-2014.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
Jadi kecil, dua-duanya kecil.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
Dan SDM tracing ini kan sudah ditambah ya.
Jadi kalau menurut gue era streetball zaman gue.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
Dan yang ketiga adalah pos untuk gaya hidup atau bersenang-senang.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
Tapi tidak semua perempuan pasrah motornya digondol maling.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
Jadi jelas bahwa libur panjang dan libur keagamaan itu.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
Karena tadi saya sempat sebut pasal 184-nya itu benar-benar mau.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
Dalam segelas susu terdapat kalori sekitar 100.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
Menurut Sony Susmana, ada tiga langkah yang dapat dilakukan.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
Sampai Cina pun yang di klub, level-level klub banyak loh dari Indonesia ke sana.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
Dan inilah yang harus kita sadari dan perbaiki bersama.
Dan bagaimana kita mengatasi tantangan ini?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
Dan saat ini masyarakat Kota Palembang sendiri karena terdampak oleh kabut asap yang terjadi hasil kebakaran di Kabupaten Ogan Komering Ilir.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
Sementara ini baru pulang dari haji melaksanakan ibadah, justru ini menodai ibadahnya.
Gak nyangka juga ya. Tapi akhirnya.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru, silakan menghubungi kami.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
Apenberen ini sampai sekarang ada tiga suku marga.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
Lu pernah ke Cibinong Mall, Cen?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
Kalau ke Tonic lebih ke beberapa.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
Karena kemarin juga banyak catatan.
Tracking semua penduduk untuk menerapkan kebijakan lockdown setempat di sana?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
Karena dengan adanya sasaran tambahan baru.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
Apakah ini sifatnya merupakan kejahatan yang terorganisasi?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
Ya, mereka mungkin merasa akan ada kasus-kasus yang diangkat dan seterusnya itu ya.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
dari kamu sendiri sekarang sudah menjadi paski braka dua ribu dua puluh tiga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
jadi mungkin ada sesuatu pada penerimaan bernafas yang subjektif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
menit bermainnya sih banyak sekali ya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

kabinet nasional memiliki target untuk membangun satu dua juta rumah selama lima tahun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

dalam kejadian tersebut sang sopir sempat meminta bantuan dari petugas tes perlintasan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

sabar ikhlas dan konsisten menjadi pedoman tati dalam mempertahankan usahanya selama puluhan tahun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
ini udah lama lah eko gimana rasanya nih gak ketemu sebulan gak ketemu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

silahkan bapak anies baswedan untuk langsung menjawab pertanyaan dari bapak prabowo subianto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

yang menarik keduanya juga tengah bersaing untuk menjadi top scorer piala dunia dua dan dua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
angkanya kadang kadang enam puluh enam kadang kadang enam puluh tujuh kadang kadang enam puluh delapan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

dan merasa tidak selesa dengan bernafas mereka yang menyebabkan mereka terpikir dan mengontrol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
Dipanggil oleh Coach Milos ya ke skuad timnas Indonesia untuk tesnya ini. Karena dengan begitu banyak nama-nama yang udah lebih sering masuk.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

jangan lupa tetep motoin temen temen basket yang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

plt kepala bps amalia widyasanti menyatakan melandainya ekonomi dua ribu dua puluh tiga ke lima lima persen merupakan sebuah prestasi yang berharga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
ketua eir claire savage membuat pengumuman itu baru baru ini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
university of melbourne memperluankan penelitian tersebut untuk mencari penelitian tersebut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

dari pemerintah negara dan dari pemerintah negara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
memberikan ruang publik yang baru yang tidak ada saat ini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

jadi karena pihaknya panik saat itu melihat adanya lezakan di situ kebaran api yang dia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
Flavor that can be stuffed under the skin. Or if you're someone who absolutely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

hingga di bawah kostum makan makanan tradisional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
lo sangat terkesan ketika lo melihat tim ncaa atau sesuatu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
jadi ada penerima di melbourne untuk guru musik individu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

jadi setelah menggunakan aplikasi ini saya merasa bahwa tujuh minutes adalah cukup untuk mengurangi waktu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
ketua eir claire savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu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

atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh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

masjid mungsolkanas berdiri sejak seribu delapan ratus enam puluh sembilan silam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

sebenarnya masalah yang kita hadapi saat ini adalah tidak memiliki rumah yang cukup berhentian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
jadi mau tidak mau spending terhadap kesehatan jadi berapa sekarang satu ratus tujuh puluh delapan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

akan ada tambahan tambahan lain karena ada beberapa produk yang tidak mengandung pelarut tapi masih dalam proses ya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

tata usaha di seman sembilan gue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

keberadaan ular sempat dikawal di kawasan matraman pada selasa siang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

gw pikir indonesia orang orangnya baik baik makanannya enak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

yang meminta untuk menggunakan anggaran yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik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
kemudian tiba tiba setelah kasus ini mencuat dpr seolah membuka peluang mengkaji legalisasi ganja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

Kita dengan platform Binomo. Ini sudah dilakukan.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
miss savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna dibalik tawaran pasar default itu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

diperiksa di bagian kerongongan dalam bunga itu tidak terdapat penyakit mah yang berbeda dengan penyakit mah yang ada di bagian kerongongan dalam bunga itu tidak terdapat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

fasilitas pengajar juga dilengkapi dengan kamera yang bisa berputar tiga ratus enam puluh derajat otomatis mengikuti gerakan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

kepala kapasitas baterai untuk tujuan lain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
Do the training, Coach Rocky and all that. Iya. And then after that, then I just, to me, I just got hooked. After that, then I.